Dengan alat ini, upaya pembegalan maupun pencurian sepeda motor bisa digagalkan dengan sekali menekan tombol pada smartphone.
Tapi gue kemarin gue sempat wawancara Arki nih terkait dengan persiapan dari teman-teman SM.
Itu tadi kalau gue ngeliat case-nya sama kayak Kesatria Bengawan Solo. Ngantrinya.
Cuman memang prosesnya agak rumit ya.
Tadi pagi itu yang mendaftar sekitar 70-an ribu.
Cedera. Jadinya ya menurut gue sih.
Meninggal dunia karena mereka tidak mendapatkan bed di rumah sakit dan terlambat ditangani.
Gue melihat di salah satu cuplikan juga kayaknya.
Guard gue yang asik cedera kan.
Untuk mencari peringkat ya bilangnya, mencari peringkat.
Sapa dong sayang, pada sapa semuanya Besti.
Masih ada hal-hal lain yang masih prioritas bagi saya.
Kita lihat aja momennya, kita lihat momen yang tepat, dan kita lihat skala prioritasnya seperti apa.
Bisa sharing, bisa mengembangkan kerjasama usaha, dan seterusnya.
Mungkin ada tambahan, Chen, Ji?
Biasanya tuh muter terus tuh 24 jam.
Yang ditarik juga ke NBA. Jadi.
Apalagi yang udah punya player recommendation ya buat apa lagi gitu.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah bergabung dengan saya Ibu Eka Virgiati dari Center Manager Transmart Cilandak.
Seperti momen Hari Sumpah Pemuda, Hari Pahlawan, Halloween,
Hitungnya atau enggak ya. Oh.
Penyebab keratosis pilaris terbilang multifaktorial.
Tapi ya kalau ditanya Abraham.
Masih banyak persoalan susulan yang harus ditanggung para korban.
Nah, apakah semacam itu perlu diberikan suatu misalnya untuk.
Sehingga memang diharapkan artinya apa?
Kenapa kita membahas Euroleague?
Banyak masyarakat yang juga akhirnya merasa bahwa ah jangan sentuh forex, forex itu bahaya.
Harus dilakukan secara bersama sama.
Bener si Vanessa tuh.
Para perajin keramik Pleret tetap bertahan untuk memproduksi beragam barang kerajinan.
Untuk kegiatan Nation Fest yang berlangsung di Universitas Indonesia ini sangat seru sekali.
Tapi dengan pemain asing yang.
Dan juga dari sisi efektivitas dan dari sisi cost sendiri, kalau kita bicara bagaimana pelaksanaan pemilu tadi biayanya cukup besar.
Orang yang memang menjadi pelanggan atau nasabah atau subscriber daripada layanan jasa SIM card.
The victims of crime most certainly deserve a better job. And the New South Wales Police Force, the hard-working people.
Gue ngeliat juga komunikasi antara pemain asing dan Agassi juga bagus gitu.
Atas masalah ini, yaitu dengan mengurangi konsumsi rokok.
Sebenarnya di bawah juga banyak yang kurang ya.
Dan tadi malam mereka baru datangin si Kendrick Nunn juga.
Yang dialami oleh penyelenggara, pemilih, termasuk juga oleh peserta pemilunya.
Baik, dan kita akan mengetahui kondisi terkini mengenai kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Jadi mungkin suatu saat harus mengatakan, eh, ini kesempatan yang bagus.
Statistik yang udah lu bahas tadi.
Yang boleh dibilang cukup kontribusi.
Pak Menkes, kita tunggu nanti bagaimana penanganan pandemi yang dilakukan oleh pemerintah.
Terkait dengan saran yang mereka dapatkan.
Dan bahkan yang paling banyak dinantikan orang di pemilu kali ini adalah debat cawapres.
Ada banyak kue khas Lombok yang disajikan.
Karena dia selalu lupa.
Sepeda balap road bike itu keliru, jangan pakai balap, road bike saja gitu.
Kita ingin mengembalikan tetap menjadi negara hukum di mana kekuasaan dikendalikan.
Tapi kita selalu menunjukkan kepada pemerintah Korea Selatan bahwa perkembangan di Indonesia itu sudah sampai seperti ini.
Kalau yang Alpha dari Inggris itu sekitar 3 sampai 4.
Dan kami juga mengucapkan selamat tahun baru.
Komunikasi dengan pemain lokal juga.
Itu ada 3 postingan bisa dibaca juga di Instagramnya Abastalk gitu.
Yang penting tim ini bisa ngebentuk, bisa chemistry ya bagus selama.
Ya lu tahu sendiri lah Rudy Fernandez berapa tahun gitu di Real Madrid.
Jadi kalau misalnya dia masih gaya bermainnya seperti musim lalu agak-agak riskan juga. Oh, yang ACL. Oh, iya.
Squad yang full team gitu kan.
Satria Muda itu seremnya bukan.
Tadi kan mungkin belum disinggung juga ya masalah All Star ya.
Dan yang keempat, menjaga berat badan.
Pengen lihat dia lebih jauh lagi sih.
Jadi memang seperti itu dari.
Relatif mereka bingung siapa yang dilakukan.
Pelonggaran ini menjadi angin segar setelah 2 tahun lebih.
Seperti inilah tampak dampak dari kabin masinis kereta cepat yang melaju dengan kecepatan 300 km per jam.
Terus kalau misalnya lagi playoff di bulan Maret atau April,
Yang menyatakan kok masih denial juga menurut saya. Ya.
Center. Posisi center ini kan sebenarnya.
Itu yang mereka lakukan selama ini kan merepost-repost ulang apa yang di-share oleh Bjorka.
Dan akan kami konsulkan ya ke dokter-dokter.
Sekolah boleh menggunakan pihak ketiga.
Karena memang Secara impact. Setuju.
Itu Anda tahu itu kan untuk sebagian untuk BLT Puso.
Fatigue-nya juga masih kerasa ya mungkin ya dari FIBA Asia Cup kemarin ya, latihan tiap hari gitu kan.
Karena memang level lu dengan yang lain mungkin agak sedikit berbeda.
pemain itu ada di klub.
Yang mengakibatkan korban meninggal dunia dari baik itu awak bus tersebut maksud saya.
Ada keinginan untuk merevisi undang-undang pemilu, Kang Saan.
Dan kita agak kaget menghadapi cara main itu.
Isinya ada nasi, buah-buahan, dan lauk pauk.
Gue juga mewajarkan sih maksudnya Derek dan.
Saya berbincang pula dengan Yande.
Ada yang di kota second tier gitu ya.
But.
Sedih banget. Perasaan kalau sedih, sedih banget.
Untuk thrifting maupun brand lokal.
Maksudnya dalam artian pemain pemain yang matang itu banyak.
Yang bergerak dalam bidang charity.
Wajah tim nasional kita sekarang gitu.
Memang harus banyak perombakan kalau menurut gua.
Saya bisa sarankan daily atau 4 jam.
Meskipun dalam kondisi realnya ya.
Yang memiliki baik dari segi artistik seni, teknologi pembuatan.
Anggaran pengadaan mobil dinas listrik ini di APBD Solo ini akan memicu kepala daerah.
Ya, jadi tadi kalau yang patah tulang tadi.
Nah, bisnis yang saat ini sedang cukup memperoleh perhatian adalah bisnis pasir laut.
Yaitu mengurangi beban pengeluaran keluarga miskin.
Keceng, tapi dia pasti dapet roll.
Keberadaan Hasan Makarim yang melakukan pendampingan dari sisi keagamaan.
Berarti musim ini memungkinkan ya Pak ya untuk itu ya?
Kebersihan menjadi salah satu prosedur yang harus dijaga dalam bisnis kuliner.
Menyerukan masyarakat untuk mendukung mereka yang menderita akibat bencana ini. This is a time that we all need to band together, whether we're insured, uninsured, whether we live in the northern beaches, whether we live in other parts of Australia. And I thank people from the rest of the country for chipping.
Karena kawasannya yang cukup luas, kami memilih naik mobil golf.
Dan hingga saat ini terlihat pihak kepolisian dari Polda Metro Jaya dan Inafis sudah mendatangi TKP untuk melakukan. Iya.
Aturan yang ada di stasiun? Let's check it out.
Terus ke tim-tim Serbia kayak.
Ada juga partai politik yang dibuat untuk memboyong istri dan anak-anaknya rame-rame.
Nah, satu persatu mungkin. Memang kita tidak bisa melihat dengan jelas ya.
Dan kalau keputusan itu salah, dampaknya kan misalnya saya menjatuhkan hukuman mati pada seseorang.
Karena gamenya seru juga sih.
Yaitu tarif mulai dari Rp3.000 hingga maksimal Rp20.000.
Sama kayak lu tidak menjagokan West Bandit.
Skep dirjennya tinggal mengimplementasi secara disiplin terhadap alur itu.
Saya meminta kepada Pak Udaya untuk mencari pengganti saya ya sebagai ketua dari Pertiwi Victoria.
Ya makanya itu justru itu, gue belum lihat gitu kan. Iya.
Bisa mencapai Indonesia maju.
Tetapi di situ kalau nanti kita lihat ya.
Untuk kemudian dibentuk sesuai kebutuhan.
Sementara itu untuk sektor yang diprediksi memiliki tren yang baik di akhir tahun 2021.
Buat Dewa United tahun ini melawan.
Mau berapa kali juga terserah lu aja gitu ya.
Ini sedikit aja mungkin teman-teman yang belum tahu format kompetisinya. Iya.
Bisa membuat pemain lain itu jadi bagus gitu.
Nah, dari segi pemasukan di mana.
Mungkin musim terakhirnya bersama Amar Hang Tua, kita nggak tahu.
Tapi tentunya itu semua kami lakukan perbaikan.
Dalam satu minggu pertama, Capaska 2022 mendapat kelas penerapan nilai Pancasila.
Tapi bisa dengan opsi-opsi yang lainnya.
Tapi artinya kekuatan social media engine-nya tahun ini paling tidak bisa dibilang sebagai.
Itu tidak sama pemahamannya di tempat tempat lain atau di daerah lain.
Itu kita sebarkan karena kita tidak gunakan masker.
Paling enak sih emang kalau nggak cuma war ticket aja ya, kalau kita mau membeli sesuatu apa pun itu kita nothing to lose aja.
Terdapat tiga faktor yang mendorong kinerja positif IHSG.
Karena memang seluruh negara membutuhkan forex trading.
Dan juga buat mutually supporting one another dalam hal-hal yang praktis.
Jadi mereka sudah mulai tuh misalnya melonggarkan pembatasan-pembatasan.
Penjelasan terkait bagaimana sistem makannya.
Tadi karena lu juga tadi bahas sudah cukup lengkap menurut gue, dan mungkin ada satu yang harus jadi kunci Bumi Borneo.
Udah akhirnya main terus sampai sekarang.
Hari terakhirnya baru All Star kan.
Maksudnya Dam bisa nembak, Jared Shaw juga nembak.
Paling tidak apa yang kira-kira menyentuh pada masyarakat.
Sehingga mengganggu kapal-kapal begitu.
Termasuk juga alat-alat sekolah dan kelas yang terpaksa menjadi korban dan disingkirkan dari ruang kelas.
Ini yang biasanya kita lewat virtual aja ya Pak.
Di mana kalau gue lihat sih di musim lalu di regular season Prawira cuma kalah 4 kali.
Pernah drop juga di rumah sakit.
Seperti cara pengerjaan isian bakpia Japon ini.
Warga Kelurahan Pasar Belakang, Kecamatan Sibolga Kota ini
Mahkamah itu tiba-tiba menafsirkan open legal policy itu.
Gara-gara Yesaya sama Arigi tampil bagus banget ya di.
Gue udah bisa masuk starting squad nih.
Rakyat Gaza membutuhkan semua yang bisa diberikan.
Yang bikin lu tertarik.
Dan garis kemiskinan bukan makanan sebesar 141.936 atau 25,79%.
Gen Z itu punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing.
Berarti ada 32 tim.
Salah satu hal yang selalu Hasan Makarim lakukan kepada para terpidana mati adalah memberikan motivasi.
Dan biota laut lain yang kesemuanya berperan dalam keseimbangan alam.
Terus juga ada tadi ya, kalau kita gambar di lapangan lah.
Kyle Anderson seperti apa gitu ya.
MK itu mengatakan bahwa partai-partai non parlemen tidak boleh mengajukan pengujian.
Betul, dan tampaknya kita nggak usah nambah episode lagi, Cin ya.
Waktu nemenin kita lagi malam minggu sepi.
Bahkan angka pertumbuhannya mencapai double digit.
Ya. Jadi kita akan ketemu di.
Dengan harapan pembeli menjadi pelanggan.
Selama ini terjadi salah kaprah, satu, banyak orang.
Bagaimana dengan warga sekitar? Apakah sudah ada lokasi tertentu untuk mengevakuasi warga yang tinggal di sekitar lokasi kebakaran?
Gue beberapa kali gitu ya melihat cara dia main cukup berani.
Selanjutnya, LBMNU Jawa Barat menyoroti soal ajaran Pondok Pesantren Al Zaitun.
SD di Jakarta di SDN 13 Pagi, terus kelas 6-nya di Kasiananda di Jakarta Utara. SMP-nya di Malang. Oh, jauh.
Pertarungan antara Ivar Jenner dengan Ilaix Moriba ini akan sangat dinanti.
Itu benar-benar lebih apa ya?
Cuman ya apa pun itu dari hasil ketika melawan Jordan sih gue harap bisa jadi ini sih.
Di ronde kedua nanti gitu.
2 tahun lalu lu junior NBA.
Kurang lebih nanti di babak kualifikasi ini terbagi dalam dua ronde.
Mulai sanksi denda hingga hukuman penjara 1 tahun sampai 3,5 tahun.
Selain Indonesia, empat negara lainnya mengalami nasib sama gagal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 adalah Nigeria, Yugoslavia, dan juga Nigeria serta Irak.
Udah cukup merosot tajam ya karena memang umurnya.
Baik, artinya potensi revisi undang-undang pemilu.
Mungkin nanti ada bagian-bagian yang kurang baik di awal.
Beberapa parameter yang menjadi ukuran lokus-lokus mana saja yang kita prioritaskan.
Harus diakui Alexander Marwata menyampaikan sebagai wakil institusi.
Dia di posisi 2 dalam segi penampilan.
Berkuasa selama 32 tahun membuat Soeharto dan keluarga Cendana.
Gue juga jujur pribadi belum nonton pemainannya SM ya.
Kita juga secara pribadi nggak terlalu kenal ya Chen ya.
Nggak peduli sama apa namanya.
Jadi bisa dibayangkan akan gimana loadnya kalau saat Lebaran.
Mengganti ketua umumnya menjadi yang lebih muda.
Manu Garces ya membawa gaya Spanyol. Yes.
Itu banyak-banyak banget adjustment adjustment yang dilakukan.
Bisa dibilang baru pertama kali ya mereka ya masuk di playoff IBL ini.
Yang akhirnya orang Pontianak sendiri gitu pengen menyaksikannya timnya bermain gitu.
Selamat juga buat kedua tim karena.
Terkait dengan aliran dana ke Partai Nasdem.
Nah, ada contoh yang bagus di Banjarmasin.
Untuk bisa membantu sesama di tengah situasi sulit pandemi COVID-19.
Tapi nggak bubble. Artinya hotelnya mereka bisa pilih berapa tempat.
Itu tim-tim yang memang belum kelihatan nih konsistennya gimana.
Pertama karena yang pasti karena.
Untuk Pak Menko PMK dulu.
Ini adalah pulau tak berpenghuni yang digadang-gadang sebagai tujuan wisata.
Dan usia-usia tertentu pastinya juga berpengaruh.
Modalnya kurang, jadi pasokannya sedikit.
Menghadapi krisis kelaparan dan resiko kelaparan telah meningkat setiap harinya.
Iritasi pada kulit memang sebaiknya dilakukan penanganan dengan baik.
Kayak ketagihan tuh gara-gara.
Dibilang bisa meramu tim.
Para pembuat bakpia di Pathuk kini jumlahnya lebih dari 100 orang yang terbagi dalam tiga paguyuban.
Wildlife trade by organised criminals.
Teknik para fund manager yang biasanya mendongkrak harga di akhir tahun.
Karena memang presiden yang ada sekarang ini.
Menyadari adanya kemungkinan lonjakan kasus terjadi di Indonesia.
Ada lebih dari 50 gerai makanan dan minuman di Thamrin Ten Food and Creative.
Makanya gue terus gue gak pernah bawain game mereka gitu jadinya.
Di Instagram kita juga udah punya euroleague.id ya teman-teman yang belum follow, follow.
Jadi mungkin kami bisa sebut beberapa.
Oke, begitu aja bahasan Lucky pada malam hari ini ya. Gitu.
Dan Indra Muhammad satu lagi yang menurut gue jadi apa ya, jadi pembeda buat Prawira Bandung.
Apakah bisa cukup membuat permainan dari Satya Wacana jadi lebih enak alur bolanya?
dan terakhir kita akan bahas tim yang menurut kita menarik untuk ditonton musim depan
Satya Wacana Salatiga yang notabene-nya itu adalah dua tim yang
Di bawah naungan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Tapi misal kayak ada tembok atau apa, tinggal menyesuaikan.
Ternyata nggak bisa tuh pemain yang dipilih di draft.
Gue udah ngos-ngosan gila gue.
Jadi dari segi pemain asing mereka udah cukup flop nih.
Supaya dia terisi lagi, jangan sampai pembuluh darah kolaps.
Botol-botol plastik dikemas untuk dijual.
Gue melihat sebenarnya di second round tuh banyak yang ibaratnya skip lah ya.
Yoi, yoi. Kecuali Indonesia Patriots ya. Indonesia Patriots kayaknya nggak masuk deh untuk Rookie of the Year.
Tapi kami dengan semangat dan harapan ke depan untuk membawa lebih warna baru bagi kehidupan Bapak Ibu kami.
Dengan arus informasi yang segini pesat, lalu pesan-pesan yang mungkin nantinya bisa membantu mereka hidup lebih baik.
Kayak komitmen dari pertama dari kakek-kakek itu kan.
Beruntungnya gue waktu kemarin ujian di sana pagi.
Soalnya nih jedanya nih nggak terlalu jauh nih.
Gua nggak melihat ini pemain yang.
Ya berarti perjudiannya adalah.
Sehingga apa namanya, Gerindra itu juga ada wajah nasionalis dan religiusnya.
Nah, Prof, dengan rekam jejak yang sepanjang itu gitu pernah ya mengikut apa ikut ya dalam berbagai rezim. Pemilu-pemilu
Tengah ini 6 game ya kan, jeda tengah-tengah gitu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rajawali, Rajawali belum sih.
Ya, X factor lah. Gue harap dia bisa jadi X factor.
Nyari itu tinggal nyari search di berita-berita yang lama.
Filter bubble itu adalah teknologi yang kita juga sulit untuk mengelaknya.
Yuk kita cus menuju es dawet Hajah Rohmah.
Cukup ini sih, cukup cukup atletis. Cuman ketika.
Karena dia tidak ada, misalnya para menteri juga nggak berani menyanggah ya.
Alion Ateu yang memang banyak.
Viola yang sudah menjadi pelanggan daring toko ini sejak 2 tahun lalu, kini merasa perlu datang ke toko ini untuk pertama kalinya.
Masih tetap terus dilanjutkan.
Memverifikasi bahwa apa benar si yang bersangkutan.
Jika tambah macam-macam seperti saya, tambah uritan alias telur muda.
Ini sekaligus menekankan aspek kriminal lingkungan.
Beberapa mungkin yang mungkin di Medan nggak ada Primaya misalnya.
Berduka cita buat keluarga West Bandit.
Bagaimana? Mirip ya gambar dengan yang aslinya.
Kita mah gak mungkin sempurna lah.
Saya tuh nggak lihat itu dari satu sumber.
Mending beli baru ya. Iya. Oh iya. Yang Oh enggak ya?
Itu yang kemudian memunculkan daerah slum atau daerah kumuh.
Saya melihat bahwa potensi kekerasan melalui geng ini sangat-sangat terbuka ya.
Mbak Dini bilang semuanya dilakukan dari rumah dan lain sebagainya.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
Gue mungkin nambahin ya tadi yang Abu bilang.
Coach Ahang yang boleh.
Kalau misalnya sistem seri kan itu nanti tiketnya ke IBL.
Cerita-cerita kayaknya di Sukabumi ya.
Ya akhirnya alhamdulillah sih sampai sekarang udah lumayan lah shootnya untuk shooting. Oke.
Dan selalu menunggu-nunggu karyanya itu kalau
Masalah banjir belum selesai.
Pemain junior segala macam tuh emang udah.
Sepertinya memang kesalahan lebih banyak ditekankan ataupun dibebankan kepada nasabah.
Nggak enak sama ya itu yang ngeliatin karena anjir banyak banget.
Kami bahas bersama Azaz Tigor Nainggolan, analis kebijakan transportasi, dan Leo Alkan, salah seorang pesepeda.
Oke, itu udah dari Hang Tuah lawan apa? Satya Wacana.
Yang seharusnya menciptakan kader-kader berkualitas, bukan kader karbitan.
PJ Prawira, Prawira dulu. Prawira ini memiliki beberapa catatan ya.
Ini nih, kan tadi kita kan nyebutin beberapa nama pemain yang
Nah, ini menurut saya itu satu kemajuan ya.
Cus, cus, cus, cus, cus, pola digitalnya langsung keluar.
Dari empat kementerian tadi.
Untuk betul-betul membenahi kepemiluan kita.
Untuk kepala ayam, biasanya diolah dengan cara digoreng hingga dijadikan soto.
Menurut gua dua tim yang mungkin secara squad lokalnya.
Ya, Eurobasket 2022 dia jadi MVP.
Bagaimana justru pilihan sistem, pilihan keserentakan ini bisa mendorong pemilih menjadi pemilih yang lebih.
Ini pemain tuh memang dari dulu nih udah komplit gitu.
Senin itu memang pusat, tetapi paling besar orang bicara tentang Gambir.
Dan program hilirisasi turut memacu pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kedua ya Laka Kurniawan di Hang Tuah.
Lereng gunung di Jawa Tengah terbakar.
Ketika mereka punya kesempatan untuk masuk playoff.
Jadi kalau saya melihat sih terjadi kenaikan yang signifikan dari jumlah testing.

Tapi di sisi lain juga ada produk-produk yang
Terus setelah dibakar nanti dibelah.
Nah, menurut Mas Ardi gimana nih kayak sebagai pegiat brand lokal?
Katakan ada BLT Puso juga khusus untuk Jawa Tengah ya.
Karena akan terjadi monopoli oleh sekelompok orang, oleh sekelompok anak bangsa.
Sekarang itu minta izin orang tua.
Nah, ini kalau kita bicara mengenai persiapan kelahiran pastinya butuh anggaran yang memang kalau boleh dibilang dipersiapkan.
Ya kalau dari gua sih gua sepakat ya bahwa pergantian pemain Prawira ini cukup memberikan dampak yang sangat besar bagi Prawira.
Tiba-tiba ada pandemi dahsyat.
Pernah nonton Tonight Show gak? Enggak.
Gitu sih kalau gue ngelihat dari game kemarin. Iya.
Atau saat mereka bermain dengan hewan peliharaan lainnya.
Di Baskoro tadi cukup panjang.
Yang sempat gue bahas di yang episode pertama.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pecinta dan pendengar setia Abastok.
Pelopor bakpia Pathuk bahkan bersahabat dengan pelopor bakpia Taman Sari.
Saya mengalami hal-hal yang semacam itu.
Bukan agresi tapi lebih argumentatif gitu loh.
Ya kalau dari Satya Wacana mungkin gua sih Kevin ya, Kevin Sihombing.
Gue rasa dia harusnya bisa lebih step up sih di beberapa game ke depan karena ya dia kayak bisa dibilang tumpuan dalam tim gitu. Gue ngeliat beberapa set play juga.
Kayak misalnya kemarin di Borneo itu tuh.
Dari Hengki Laka siapa yang namanya ya? Yang di Lu Laka apa?
Tidak serta-merta kenaikan kasus itu.
Tapi secara keseluruhan yang bahas tentang Euroleague ini.
Dari pemainnya sendiri tuh udah lama bondingnya gitu.
Kok ngaduknya makin berat ya?
Bakal menguras energi pemain lebih gitu.
Ataupun terapi yang bisa dilakukan pada saat muda begitu.
Oke, tujuan pertamanya ini nih.
Dengan tiga calon ini kan kita juga harus realistis bahwa ada kemungkinan dua putaran.
Pemain asingnya masih sama.
Itu secara adjustment defense menurut gue akan cukup memusingkan lawan gitu.
Dari PJ sama West Bandits.
Yang kedua adalah pertumbuhan jumlah investor pasar modal.
Karena bagaimanapun kawasan di mana dua bisnis ini berlangsung.
Memang nambah ini biaya kan, nambah balok praktis atau kolom praktis.
Bisa jadi salah satu.
Dan melepas para pembalap MotoGP mengikuti parade dari depan Istana Merdeka.
Yang hadir Sekretaris Jenderal Kementerian Sosial.
Gimana?
Jadi kalau tadi Ibu mengatakan mungkin dari lingkungan.
Apakah di sana juga dilakukan khususnya untuk warga negara Indonesia yang memang ada di Estonia?
Tapi sudah pada taraf subjective civilian control ya.
Makanya kalau Anda atau siapa pun yang ingin berlibur ke Gili Trawangan,
Nggak mungkin dapat tunjangan dari siapa pun.
Ini emang dua tim yang materinya sebenarnya.
Di musim ini yang paling sering ketinggalan dan selalu bisa compete hingga akhir pertandingan ya. Ini sebuah change.
Artinya, mau dalam kondisi apa pun, mau COVID tidak COVID, trading forex adalah salah satu instrumen aset kelas yang paling liquid di dunia.
Kelihatannya memang diperuntukkan memberikan jalan ke Gibran Rakabuming Raka ya.
Halo Pak Ikrar, selamat sore.
Cen dulu beberapa kali gak pernah kedengeran tapi.
Ya, saya pikir kalau kita melihat dari pemilu.
Tatanan juga ya. Kapan lagi kita bisa melihat tim Indonesia berkompetisi bertemu dengan para juara-juara tim di Asia lainnya ya.
Nah, itu minusnya tuh karena kita belum punya.
Informasi yang ada di dalam otaknya.
Sayang kalau kita nggak kembangin basketnya di kota-kota itu.
Nah, ini yang perlu diketahui bahwa analisis boleh salah.
Yang ketika mengganti pemain batch-nya agak kesulitan untuk catch up gitu dengan pemain starter ya.
Wah, itu kaget gue itu kayak gitu dia.
Dani Wenas. Yang ketiga ada.
Jadi pemerintah yang memiliki kebijakan penetapan tarif.
Gitu. Artinya ya nggak harus.
Di Bakpia Japon, bakpia dibuat dengan dua ukuran berbeda.
Ya cuman ya ini gambling sih Coach Ebos kalau gue melihat.
Size dari Calvin Jeremias ini juga perlu.
Climbing atau memanjat berkonsep dalam ruangan yang nyaman bagi pengunjungnya.
Banyak persoalan yang harus Bapak jawab.
Timo kan nggak bisa main sampai akhir musim cedera lutut.
Tetapi, tidak semua korban pencurian mau melapor ke polisi meskipun pelaku kejahatan terekam kamera pengawas.
Kalau untuk kita mendapatkan tiket-tiket layanan akap melalui online gitu ya.
Andreas Wicaksono, Madura, Jawa Timur.
Semua yang masuk lembaga pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Seperti halnya bakpia dan Yogyakarta.
Ya dia bantunya ya di defense gitu. Jadi tukang pukul.
Mungkin kalau mencari tim baru kan agak susah ya Pak ya.
Menurut gue dia seperti apa ya?
Hingga menjaga adat istiadat.
Jangan sampai jatuh ke tangan pihak yang tidak berhak ya.
Ada Joshua Caldwell. Si siapa? Malik Dunbar. Ya. Malik Dunbar. Joshua Caldwell yang mengganti Malik Dunbar.
Dia nembak udah improve banget.
Siapa yang paling deket lah secara komunikasi, secara emosi, secara
Makanan berat. Harganya pun cukup terjangkau, mulai dari Rp500 sampai Rp30.000. Pertama, saya
Justru cukup flop gitu ya.
Walaupun ya kalau coach kan ada yang baru ya.
Karena ada orang-orang yang ternyata udah punya side job.
Oh, nggak kayak Giswa yang punya ini ya. Langsung anter ya.
Demikian cepat, jadi saya tahu mungkin lebih baik buat saya terus melayani masyarakat.
Kita harus terus mengupayakan agar target 0%.
Tapi ya udah gue lakuin lah apa yang dia mau.
Sampai saat ini guru-guru kami 70% juga berdomisili di sini sehingga juga terdampak.
Kak, ini 2 bulan ini gue mesti latihan keras.
Maksudnya perhatikan streaming juga gitu.
Atau go to guy-nya dari pemain lokal yang harus take over.
Awalnya saya diajak sama teman saya.
Jangan hanya menganggap, oh saya sudah divaksin, saya bebas euforia.
Saya kira yang wajib itu kan bersama itu kan pilpres.
Di daerah rentan bencana di samping perbukitan.
Karena mungkin deponya sudah cukup banyak penumpang kan.
Tangerang Hawks nih. Tangerang Hawks ini sebenarnya cukup menjanjikan.
Karena efikasinya jauh lebih baik dibandingkan Sinovac.
Dan ya kalau misalkan mereka bisa bikin presentase yang bagus di field goal.
Semuanya itu terdampak, semuanya itu.
Anda melihatnya ini kan Pak Mahfud Menko Polhukam mengatakan bahwa sebenarnya gugatan batas usia capres-cawapres ini perkara yang mudah.
Ini berarti kita makan plastik.
Foster karena Elijah Foster ini bukan tipe-tipe Diolohon ya Chen ya, yang punya badan gede.
Anggaran di APBD Solo ini, Mas?
Kalau untuk di paint, gue lupa lagi.
Dari pertandingan kedua kita tahu semua.
Resepnya rasah dirubah, terus nek ngopen pakai areng.
Yang membentang di Kabupaten Bandung dan Bandung Barat, Jawa Barat.
Berarti Rans PIK lawan Dewa United dan juga Bima Perkasa lawan Pelita Jaya. Dan venue-nya udah ini. Betul, betul.
Sebelum tahun baru kalau nggak salah ya. Pokoknya.
Dan itu tentu akan merugikan perusahaan jika terjadi.
Jadi tanda kutip mengganggu.
Dengan adanya aplikasi ini kita banyak buyer yang lebih mudah ya.
Statement gue bahwa ya ini kalau ngomongin tadi Justin ya.
Kalau kita lihat peraturannya kan pakaian bekas itu kan.
Karena gue ngeliat di beberapa scrimmage pick and roll.
Bahwa pilihan strategi kita ini sebetulnya harus dijaga.
Untuk menginvestigasi penyebab kecelakaan pada Minggu.
Semoga banyak remisnya ya.
Kemudian yang paling besar kalau kita kan melawan kemacetan nih selama ini.
Bisa dibilang one of the best gamenya Oki Wirasanjaya ya. Untungnya.
Serangan membabi buta militer Israel ke sejumlah lokasi di sepanjang jalur Gaza dan tepi barat.
Salah satunya adalah penggunaan rekaman CCTV.
Kalau kita pegang itu rasanya kayak ada bintik ya gitu.
Angka itu gitu yang datang.
Semoga memang di next game dia bisa main lagi, bisa ngebantu dari si Tangerang Hawks ya. Karena kalau.
Jadi dengan berlangsung cukup satu putaran saja, tentunya ini memberikan optimisme yang cukup positif kepada market.
Secara teori kan perubahan iklim itu bisa menyebabkan berbagai hal, kondisi ekstrim.
Agar tampilan kucing lebih estetik.
Itu dia yang gue rasa jadi yang harus diperhatikan buat dua tim gitu.
Kalau kita bicara soal pengetatan memang setiap negara beda-beda ya Iqbal ya.
Namun di sisi lain ada masyarakat yang rela mengeluarkan uang demi gengsi.
Yang perempuan kasih kudung juga gitu kan, seperti Mbak Rani gitu ya.
Itu belum dengan gaji pemain dan lain-lain gitu ya.
Anda sebutkan 7 korban meninggal dunia dan dikonfirmasi keseluruhannya adalah warga.
Dia yang tadinya jadi nominasi Rookie of the Year.
Karena dirombak kan berarti harus bangunannya baru menunjang dari peningkatan pelayanannya tadi.
Ketika dia bisa membuktikan permainannya dia di Bali, di apa? Bima, BP. BPJ.
Dan itu untuk itu ya semoga adalah nantilah perwakilan kita di babak utama.
Asing. Sisanya tuh dia masih masih pakai pemain lokal. Jadi harusnya ya Prawira Bandung sih bisa bisa.
Nanti mungkin teman-teman nantikan aja di Instagramnya Tangerang Hawks gitu ya.
Dan pastinya setelah acara ini kita ingin tahu bagaimana komitmen para capres cawapres juga untuk menyelesaikan persoalan yang dipaparkan oleh pimpinan KPK.
Namun sudah menjadi ekspektasi serta harapan yang melekat.
Jeda ini menurut gue cukup baik untuk mereka.
Notabene-nya bisa beberapa kali mengganti posisi Kelly Purwanto.
Biasanya buat THR THR, jadi mukena yang
Serta data penerima program bansos dari online monitoring system.
Dan 1.400 sekian itu Puso.
Pertama gitu. Ini jadwalnya sih kalau lihat back to back game ya, 3 dan 4 April.
Artinya dengan modal sekecil mungkin, dengan fluktuasi likuiditas yang sangat tinggi.
Apalagi Sandi juga belum tentu main.
Kalau untuk Bima Perkasa.
Tapi ya sekarang pemain lokal pada jago jago gitu kan.
Kemudian untuk penumpang juga, hampir mungkin tadi pendapat yang kami dengar masyarakat kan.
Itu yang perlu di exercise, dipikirkan.
Dan semakin tahun itu trennya mengkhawatirkan.
Maksudnya ada Jamar, ada Najil Yang, ada Travion di dalam gitu kan.
Kriminalitasnya tinggi, warga juga banyak yang khawatir, ketakutan, atau seperti apa? Yang ketakutan.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore.
Ya itu membuktikan bahwa memang ya ini akan melengkapi skuad Rans ke depannya sih.
Rasanya udah spesial banget, udah enak banget.
Jika memang gajinya udah diturunkan.
Buat si masing-masing tim gitu ya.
Kita kan udah sempet kalah jauh juga kan di window sebelumnya gitu.
Atau kita menjadi negara kekuasaan di mana hukum diatur dan dikendalikan oleh penguasa.
Kan Prof dari awal PBB.
Demographic dividend atau bonus demografi adalah situasi di mana jumlah penduduk usia produktif.
Dari kesehatan tuh gimana caranya untuk lu bisa menjaga kesehatan lu dari barang-barang yang ya.
Tapi tiba-tiba kita seakan-akan ditampar.
Bahan kita, dan everything.
Petugas parkir mendapat upah sekitar 80 hingga 10 ribu rupiah per hari.
Karena bisa saja kan perilaku anak di subculture di luar dengan di rumah itu berbeda begitu.
Dia nawarin, bro mau sekolah gratis gak? Gini, gini, gini. Dibiayain lah apa PSKD.
Di beberapa hari ke belakang ya.
Mau nggak mau si Dior lagi yang main pemain asingnya.
Tidak ada Kelly jadinya Sadam bisa.
Itu ya, emang tahun itu PJ warnain rambut semua sih. Iya. Iya kan?
Itu bisa lumayan kasih impact ke tim sih.
Online bisa melayani berapa pengiriman gitu?
Untuk itu Kementerian Perhubungan melalui Direktorat
Saya Sridin, pemandu acara untuk siang hari ini.
Itu pasti akan jadi perhatian dalam promosi dan lain-lain.
Di IPA kan bisa ke dokter ya bu.
Mereka banyak diremehkan ya di off season.
Persidangan dari Menko PMK Muhadjir Effendy yang menjelaskan soal bantuan sosial.
Oke, terima kasih sekali Pak Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi.
Untuk menjual aneka kostum untuk cosplay.
Mbak Disa, kalau tadi Anda katakan salah satu formulasi yang bisa dilakukan adalah
Biasanya bawang merah kan diiris atau bahkan diulek.
Berarti tambahannya adalah 4 juta rupiah.
Tapi banyak ya Pak ya, pejabat dan juga warga kelas menengah atas.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Pertandingan juga yang menarik. Mungkin lo mau duluan untuk Membahas si Prawira dan Bumi Borneo, silakan. Ya, boleh. Boleh. Prawira lawan Bumi Borneo.
Dengan membawa Pelita Jaya.
Artinya dia tidak boleh bermusuhan.
Dari titik inilah kemudian Pathuk dikenal sebagai sentra bakpia hingga saat ini.
Kita nggak mungkin bisa kalah sekali gitu.
Berapa jumlah kursi untuk pemilu 2029 nanti.
Pelanjut dari presiden yang akan bagi-bagi bansos juga ya.
Salah satu dugaannya ya itu gitu kan.
Kita mengingatlah 99 nama Allah di sini.
Enggak ya, oke. Lanjut main lagi.
Gue harapkan ketika dia bermain di Bali United.
Kualitas hidupnya ini harus dijamin dan diperbaiki.
Ya, gede banget kalau papa nggak ngelatih aku.
Ada beberapa pemain asing yang belum datang juga.
Berdasarkan hasil riset itu, sebagian masyarakat menganggap.
Di kota Surabaya sendiri, lomba kucing kerap diselenggarakan dua kali sebulan.
Gue melihat beberapa pemain dari rookie recommendation ini sebenarnya apa ya?
Yang memang penghasilannya tuh maunya rutin, nah carilah jenis pekerjaan yang memang memungkinkan untuk memberikan kontrak retainer fee. Biasanya kontraknya tuh kalau nggak 3 bulanan, 6 bulanan, atau 1 tahun gitu kira-kira.
Prawira tuh masalah sekarang makanya di peringkat bawah tuh mentalnya.
Saya lebih memilih untuk naik sepeda untuk mengelilingi kawasan Fairy Garden.
Dikarenakan kostum memiliki detail yang kompleks.
Di tiga game pas dia main itu nggak maksimal tuh.
Upload di story ya. Kita bakal lanjutin.
Mantap, akhirnya bisa join nih.
Buka mulai 9 pagi hingga 9 malam.
Nah, kalau kita lihat memang Indonesia itu belum jadi.
Sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan kuasa usaha ad interim.
Pedagang setelan baju dan gamis di Jalan Otista.
Iya, iya. Cuman ya tipikalnya dia kalau misalkan udah wangi ya udah wangi banget gitu.
Ya seperti yang kita bilang, lu bilang di story juga.
Di Desa Sumur Geneng sendiri ada 225 warga yang menerima uang pembebasan lahan.
Udah pernah main bareng di UPH juga, jadi kayak.
Tapi itu nggak harus dari kita.
Pihaknya sendiri tidak akan melakukan evaluasi.
Dan dia kemudian menggagas tentang konsep Bogor, Tangerang, Bekasi ya.
Bebas, gak ada ketentuan-ketentuan yang mengikat terkait dengan pemain asing.
Ya, jadi awalnya MFC, kegiatan MFC itu biasanya ke restoran-restoran Indonesia karena kita punya
Gak apa-apa kita kasih aja dia panggung.
Sebelum masuk ke final IBL.
Kemudian dari mana uang yang untuk membantu mereka yang menjadi korban bencana alam itu?
Size yang dia punya, strength speed yang dia punya tuh bisa jadi advantage buat Bumi Borneo gitu.
So far yang cukup berat sih memang si Hong Kong Eastern.
Mengambil sampel bangkai kucing atau kadaver pada 11 Juli 2022.
Cuman ya jadi senjata rahasia buat si PJ untuk apa ya?
Dicky Budiman menambahkan pemerintahan yang jujur dan terbuka kepada publik.
Politik itu melibatkan ideologi, orang bisa saling bunuh membunuh satu dengan yang lain.
Dan beberapa momen tuh ya saya juga bisa ngambil kayak momen-momen.
Untuk Mobile Legends ini, di Indonesia merupakan game yang terfavorit di bidang e-sport ini.
Dan alhamdulillah apa yang kita catat itu mereka sudah berubah menjadi lebih baik.
Sepekan kemudian, hal serupa juga terjadi pada konser boyband NCT 127 di ICE BSD Tangerang pada Jumat 4 November.
Di sana juga ada pemain lokal yang punya talenta bagus. Contohnya ada.
Kebetulan kan dari rumah ke Mahaka kan.
Jadi sama-sama suka makan bareng gitu, lintas usia, lintas profesi, lintas golongan, lintas agama.
Kalau terjadi sesuatu lagi, ya kita akan bikin tempat terpusat lagi gitu.
Bahan bakar minyak yang ada di depo Pertamina mengalir ke rumah warga dan sempat terjadi lagi katanya petir, lalu kemudian terjadilah kebakaran.
Brandon justru ngambil ya mid range shot yang boleh dibilang gak terlalu penting untuk
Karena pertama ketika lawan Arab dulu ya.
Terima kasih IndiHome pokoknya.
Hitung-hitung melepas stres sambil sekalian bakar kalori ya.
Semoga teman-teman di kota-kota lain bisa nonton di kotanya masing-masing. Karena jangan sampai.
Warga Ambarawa, Kabupaten Semarang. Salah satunya Ari Widyastuti. Warga Desa Tambakoyo itu mengaku
Kemudian menghindari lantai licin. Kenapa? Karena osteoporosis itu adalah suatu silent disease.
Itu kan akan jadi PR bagi pemain pemain yang.
Sekaligus untuk mencapai target penurunan angka kemiskinan.
Karena kalau nggak salah San Miguelnya tuh kalau nggak salah nggak berangkat ke si kompetisi Asia ini.
Tapi industri tekstil yang cukup loyo tadi.
Perang Israel-Palestina yang saat ini masih berkecamuk juga dibenarkan oleh Roni B. Santoso.
Pemerintah daerah maupun non pemerintah.
Sebenarnya ya itu advantage-nya ada di NSA ya.
Untuk mengetahui penyebab kematian kucing yang beruntun.
Betul, karena secara role dan secara pengalaman.
Ada sebuah cerita dari utara Sumatera.
Ya 4 tim itu ya secara persiapan sudah menurut gue sih sudah siap lah untuk bersaing di 8 besar, bahkan siapa tahu jadi kuda hitam.
Stasiun kereta komuter sudah kembali hiruk pikuk.
Yang terus juga lebih nyaman aja sih.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kelewatan ya. Karena ini gamenya banyak banget ya, Bu ya. Gamenya banyak dan harapan teman-teman. Lebih banyak.
Menurut Kepala Lapas Kembang Kuning Agus Wahono,
Menghidupkan dakwah luar biasa.
Kayaknya kenapa sih Kelly nggak dimainin gitu.
Lu melawan tim kayak Satria Muda yang secara size aja.
Tim-tim yang sebenarnya masih bersaing di zona playoff ya.
Terus pelatihnya bilang ke bokapnya si Justin, dia bilang, oke, gue tertarik sama anak ini, coba suruh dia ke sini, gue mau lihat gitu. Iya.
Itu biasanya dadakan banget ya. Jadi misalnya di calling hari ini, besok.
Timur Tengahnya, ada Eropanya.
Kerugiannya apa untuk sekolah ini di banjir ini, Bu? Iya.
Jadi maksudnya paling sedikit 3 kursi, paling banyak 10 kursi.
Nah, ini dilihat menjadi peluang bagi cukong-cukong kayu atau oleh pebisnis tambang emas ilegal gitu.
ATPM bus maut tersebut yaitu PT Hino.
Mungkin posisi ke-7 atau ke-8 akan.
Dan ujung-ujungnya antara senior dan junior.
Untuk mengurangi populasi kucing di wilayah RW 05 Kelurahan Sunter Agung.
Rencana seri-seri ini kan udah mau dikembalikan lagi ya Pak.
Misalnya memisahkan antara pemilu nasional dengan pemilu daerah.
CCTV pun berhasil menguak modus MR,
Di balik berkembangnya sektor pariwisata, Lombok masih menghadapi sejumput masalah.
Seperti kasus pencurian ponsel milik pasien bidan di Kembangan, Jakarta Barat yang dilakukan sejoli pada 19 September 2000.
Adanya mereka pulang pergi gitu.
Yang bisa ngebantu pemain lokal dan pemain asingnya buat eksekusi.
Sudah diganti nomor rumah aja, nomor rumahnya 75.
But it's important that we keep a watching brief on this, and it's
Kalau ditawarin menteri, Prof, tadi kan parpol udah ada tawarannya.
Lebih diunggulkan sih sejujurnya.
Terima kasih Mbak Dini sudah berkenan bergabung bersama kami.
Akan dilanjutkan dengan tanya jawab tadi.
Semaksimal mungkin bersama semua stakeholder yang ada.
Tapi Prof, melihat dinamika sekarang.
Jangan-jangan orang Indonesia itu termasuk ya, Mas?
Ada yang bilang dia punya argumen tentang Lester Prosper yang seperti prime Draymond di GSW.
Iya, jadi kayak kantong beras kan lu liat muka gue kan.
Ia kemudian menyewa lahan milik Niti Gurnito.
Tapi memang masih cukup rare ya menurut gue ya.
Seru banget. Tapi aku pengen tahu deh, sebenarnya apa aja sih tipsnya kalau memang mau bermain di sini?
Hal ini meningkatkan potensi bencana.
Untuk setidaknya pelan-pelan lah.
Biar uangnya sedikit, bakpianya boleh banyak beli.
Menyadari para korban banjir membutuhkan pertolongan sekecil apa pun itu.
Kita akan ketemu di pertengahan Januari.
Pakar Komunikasi Politik Universitas Erlangga.
Mute.
Kadang-kadang Tuhan memberikan karunia hamil setelah langsung menikah langsung hamil misalnya.
Jadi jangan percaya berita-berita hoax gitu ya. Nah, betul.
Makanya, pulau ini menjadi surga bagi wisatawan milenial.
Menarik untuk melihat Dante Exum di season-season selanjutnya.
Yang berupaya mendekat ke arah pembalap.
Pemberian vitamin dan imunisasi. Insya Allah hari Senin.
Sepertinya agak telat panas ya kayaknya tadi ya.
Proses. Tapi di sana.
Rising Star menurut gue sepertinya.
Lucu dan apa ya?
Gue nggak mau main bulu tangkis lagi.
Karena peran yang masalah bully ball ini kayaknya nggak ada gitu di tim lain ya.
Yang juga mainnya di selatan gitu ya.
Nah, kalau penyakit infeksi itu keluar, mudah sekali kuman itu masuk ke dalam tubuh.
Jadi misalnya negara Amerika dia punya FDA.
Adalah akibat korsleting listrik.
Dua korban tersebut yaitu Rahma Yesmina 19 tahun.
Indonesia Stock Exchange itu investor ke bursa dan bursa yang mempertemukan penjual dan pembeli.
Memang perlu diwaspadai gitu buat tim-tim lain.
Agak dikit ya, karena memang arena ini adalah area khusus bagi anak yang sudah berusia di atas 10 tahun ataupun juga orang dewasa.
Diiringi musik khas pesisir Sibolga, gerakan galombang serupa dengan pencak silat.
Secara fisik tidak semumpuni.
Tapi menurut saya sebenarnya nama stasiun Gambir itu mungkin jauh lebih tua.
Prawira kan di pertandingan pertama itu lawan Metal Basketball ya.
Begitu masuk ke Jakarta melihat area sekitar Gambir.
Jason ini tipe-tipe pemain yang dribble sekali tembak.
Karena kalau ngeliat pertandingan-pertandingan yang sebelum-sebelumnya.
Kan ini menjustifikasi bahwa kita itu seolah-olah memberikan perintah untuk korupsi.
Terkadang buat satu fashion, lomba fashion, kadang-kadang kalau mau pesta gitu, kadang bawa kucing juga bisa.
Tapi tetap fokus semua sebagian besarnya di online.
Kemudian apakah cocok dengan karakter sebagai perlintasan kereta jarak jauh Manggarai ini?
Di samping itu juga ada Stasiun Harjamukti.
Kalau gue pribadi yang ngeliatnya ini PJ.
Dia nyaman banget di posisi 4 gitu kan.
Yang disiplin, organisasi pertahanannya rapi.
Karena ya, pengaruh keluarga dan pengaruh lingkungan juga.
Sudah jauh melampaui 1,5 derajat Celcius.
Karakter Satya Wacana Salatiga sebagai.
Memang sebenarnya Jogja sih salah satu.
Memaksimalkan apa yang dia punya lah gitu dengan kondisi badannya yang nggak fit.
Nah, untuk menyantap ayam balsem ini sebenarnya mirip.
Komang itu nama pertama saya dan ibu saya dari Bali, bapak saya dari Australia, saya tinggal di Melbourne.
Tapi di game final nanti PJ juga sebenarnya kehilangan pemain pentingnya yang menurut gue ini bisa membantu dari segi apa ya, dari segi defense dan rebound gitu.
Untuk jaga the best player dari tim lawan.
Lu nekunin badminton, kena gebok temen lu yang cewek gitu kan. Iya, bener.
Dari semua pertandingan yang sudah dijalani, robot catur ini belum terkalahkan.
Gue masih berharap Reza bisa lebih dari ini lagi, tapi.
Nah, beak itu adalah bahasa Sasak, artinya merah.
Even PJ itu susah sekali nyari home gitu.
Ya, mungkin dari gue dulu nanti lu bisa tambah tambahin.
Itu sedang mengusahakan atau dari pihak-pihak tertentu.
Hari di mana rakyat Indonesia.
Chris Daleo ini salah satu pelatih yang menurut gue.
Sedangkan untuk kepala ikan bisa diolah menjadi gulai atau sop. Seperti salah satu restoran di wilayah Surabaya, Jawa Timur ini.
Dan ini mungkin beberapa hal yang kita bisa membahas.
Dan juga komposisi permainan gitu.
Sehingga diharapkan bahwa pemerintahan berikutnya ini diharapkan bisa melanjutkan kebijakan-kebijakan ekonomi yang sudah baik tersebut.
Maka saya akan lebih nyaman kalau saya itu akan berhadapan dengan paslon yang teman-teman yang satu aliran dengan saya.
Sepanjang pemerintahan Joko Widodo,
Kita lihat nanti seberapa kuat nih dua pemain beberapa asing pemain eh beberapa pemain asing dari Borneo bisa membawa Borneo seberapa jauh.
Pasangannya tadinya mungkin mengurus anak full time, anaknya mulai besar.
Subtansi yang diinginkan Mahkamah Konstitusi.
Jadi kan itu akan meningkat sampai di usia 20 tahun, kemudian dia akan melandai.
Baik itu oleh koordinator menteri koordinator ekonomi maupun menteri perdagangan ya, yang.
Tujuannya meningkatkan budaya membaca.
Gue dengan bokap gue punya kenalan aja, itu nunggu jawabannya cukup.
Lalu bagaimana BI melihat keterlibatan investor asing, Pak, di dalam pasar saham Indonesia selama 2022?
Sehingga vaksin ini kalau diangkat.
Dari Dewa United, mereka agak-agak kesulitan dengan pemain lokalnya.
Akibatnya, banjir membutuhkan waktu lama.
Ya itu kehebatan seorang coach Tony sih menurut gue. Dari unggul. Iya, dan
Dari pool kota Jakarta langsung ke tujuannya dia.
Kota kelahiran pemilik warung.
Menurut gue Aldi bisa jadi pembeda buat ini ya.
Karena ya mereka ditunggu-tunggu juga sih kalau menurut gue.
Ini terbukti dari kontribusi nilai transaksi investor institusi asing hingga akhir 2023 yang sebesar 33.
Hawk lawan PJ tuh sebenarnya Hawk itu bisa ngelawan nih, tapi kemudian ketika Besovic-nya udah kehabisan tenaga,
Itu pertama kali gue ngejaga Prastawa di lapangan.
Ia menyebutnya metode manpower yang ia tekuni sejak 2000.
Memberikan statement terkait dengan berapa kerugian dari 50 jenis merchandise yang memang sudah dipersiapkan.
Kalau terminalnya bagus, angkutannya bagus, orang akan senang.
Bagaimana dia bisa dapat 1.000 di situ?
Apalagi kemarin juga dikalahkan ketika di semifinal.
Ditambah terdapat beberapa kaligrafi tulisan Arab yang dipadukan dengan huruf kanji Mandarin.
Dari yang semula Rp10.000.
Nah, bukan hanya sekadar nongkrong cantik di Taman Outdoor Sarinah ini, tapi pada malam-malam tertentu setiap minggunya kita bisa menikmati penampilan live music di sini. Jadi pengunjung
Vaksin booster belum bisa dijadikan jawaban akhir dari pandemi ini.
Selain dia bisa penetrasi ke dalam, punya lompatan yang tinggi juga.
Walaupun terlambat, happy International Women's Day.
Bisnis yang ada di Indonesia sendiri bahwa meyakini bahwa sebenarnya jika satu putaran ini ekonomi Indonesia akan menjadi lebih baik lagi ke depannya.
Akibat dari kotel efek dari presiden.
Berdasarkan data transaksi dari 1 hingga 4 Januari 2022.
Kemarin kan sempat ada rumor bahwa.
Bentar lagi kayak dia jadi influencer influencer Mongolia, Bu, kayaknya dia bentar. Penyunting.
Di mana data yang di-share misalnya terkait dengan Pak Johnny Plate dan beberapa pejabat yang lain kan.
Kan ada ide yang sebetulnya bagus.
Gue menarik melihat nama seorang.
Salah satu platform yang para kandidat ini pingin lebih mendapatkan ceruk suara mereka.
Ya mudah-mudahan lah dengan ini. Oke, Chen.
Jadi kami memahami ketidakhadiran atau ketidakbisaan hadirnya Bapak Jokowi pada pengumuman capres dan cawapres pada kesempatan ini.
Tapi at least jangan saling menjelekan.
Seinget gua umurnya Dam.
Kemudian satu sektor lagi ini ada sektor investasi yang cukup unik.
Yang ada di Jepang itu akan bertanding.
Ya karena ini kan lagi bagus ya prestasi basketnya.
Dan sekarang mungkin tadi udah sempet singgung.
Satu sisi gue sepakat sih ya dengan keputusan tidak memainkan Bolden dan Abraham terlalu banyak gitu.
Sebenarnya menarik dilihat setelah ada kedatangan si Willy Hernangomez.
Jadi inilah yang bertahan.
Walaupun ya kadang gue melihat juga ada beberapa sequence yang kayaknya kok jadi lemas gini, kok ada yang miss pass, ada yang miss defense dan lain-lain.
Masalahnya kan dia hanya di asing gedenya aja ya kan.
Ya pemirsa, pasca Rakernas hari ini, relawan Projo menuju ke Kartanegara.
Yang menyebut setiap pasal itu memiliki konsekuensi hukum masing-masing.
Tiga perempatnya adalah komoditas pangan.
Untuk berperan lebih besar negara ini.
Tapi untuk bercerita tuh bagus biasanya.
Setelah Tiongkok dan India.
Selain itu, penurunan IHSG di tahun 2023 turut dipengaruhi oleh peristiwa global lainnya yang terjadi seperti
Kita bekerja sama dengan Yayasan Onkologi Anak Indonesia.
Yoi, yoi. Biasanya kan di podcast pemain cadangan kan, kita tukeran dulu lah. Eh, iya, Kita sini dulu mampir ya.
Iya, seperti Hafiz episode kemarin kita juga kan buka question box juga.
Maka apa yang dilihat oleh netizen?
Itu antara pemilu legislatif dengan pemilu presiden.
Walaupun ya kita belum.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Apalagi kalau cuma boleh satu atau cuma boleh dua.
Pak, perbaikan apa saja Pak yang penting dilakukan pasca sebulan beroperasi, Pak?
Dengan 11 game yang udah mereka lalui.
Selayaknya pasar pada umumnya, pagi hari di Pasar Modern BSD City Tangerang Selatan,
Untuk mengidentifikasi kuman penyebab terjadinya sepsis.
Nah, ini game-game penting lah buat Coach Meldy gitu kalau menurut gue ya.
Semenjak orang tua mendapatkan.
Saya termasuk ya yang merasakan pemilu-pemilu 2014, 2009 gitu ya.
Itu memberikan gambaran bahwa sang suami bertanggung jawab penuh terhadap semua kebutuhan istrinya.
Cuma emang nembak 3 bisa, cuma emang jarang.
Lebih ke apa ya? Berarti stretch four lah ya.
Masuk di IBL pertama kali.
Di Wizard sama Lakers kemarin?
Nah, ketika dia level up nih masuk ke SM.
Ditambah bis akapnya sekarang sudah masuk ke dalam.
Selain untuk dokumentasi hingga membuat film pendek, penyewanya juga ingin tampil gaya.
Dengan berlangsungnya satu putaran saja.
Salah satunya Siswoyo yang berlangganan mulai.
Tadi Uji bilang Reza sangat konsisten.
Karak atau kerupuk dari nasi.
Tapi secara jadwal yang tadinya mulai tanggal 17 siang, jadi pada diubah-ubah tuh kemarin sesuai peraturan
Important chapter in IPEF on digital trade, ensuring.
Selain idola sama artisnya juga, kita beli tiketnya sebenarnya kita membeli sebuah super stimuli di situ.
Mempertandingkan game Mobile Legends, Liga Esport Nasional ini akan dibagi menjadi tiga tingkatan, dimulai dari Liga 3, Liga 2 hingga puncaknya pada Liga 1 Esport Nasional.
Dan banyak cedera juga loh West Bandit ya.
Nah, ketika dia level up nih masuk ke SM.
Kalau lu mau mainin pemain muda semua tapi dengan Dion Lohorn.
Karena saya yakin Pak Jokowi hatinya merah putih.
Kayak apa Instamit Indonesia yang gitu-gitu.
Atau KCJB menggunakan kereta inspeksi.
Itu ada terminal dibangun oleh pusat sudah lama itu mangkrak, hampir mangkrak.
Harus ada persebaran urbanisasi gitu.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri, Stasiun Whoosh Padalarang tampak ramai pada Kamis siang. Ini
Playoff pertama dari first round. Ada dua pertandingan ya.
Pemain-pemain itu groomingnya banyak dari Oh iya ya.
Pak Eman, dengan tiga variable menarik dan positif tadi merupakan penggerak IHSG sepanjang 2023.
Dan waktu itu saya juga pikir saya mau mengenal dari meja yang lain.
Nah, di bawahnya ini Bali Raja Wali bakal
Tapi ini satu hal yang bakalan menarik sih.
Kita makan kreceknya, kita makan gudegnya, kita makan nasinya. Satu suap.
Genrenya seperti soul dicampur sama electronic, dicampur sama R&B dan musik Indonesia-nya juga.
Iya, lebih develop dan lebih dia bisa lebih explore gitu.
Keindahan bawah lautnya menjadi incaran wisatawan.
Ya, terus terang aja, jangan dilihat yang sudah terjadi kasusnya itu seolah-olah ini terjadi pada satu bank ya. Itu tidak demikian ya.
Men-set apa ya bilangnya kayak.
Dan juga harus tetap tadi menjaga proporsionalitas agar jangan sampai semakin banyak suara rakyat yang terbuang.
Maksudnya kalau Yesaya, Yuda, Aldi.
Segala problematika yang ada.
Mulai terjadi sejak September Oktober ini gitu loh. 2022. 2022.
Dan yang kedua, kalau Amartha Hang Tuah Jakarta.
Ini jajanan khas Surabaya agak aneh.
Jika ditotal dari Jakarta, membutuhkan waktu sekitar 2,5 jam untuk sampai di sini.
Dinas Ketahanan Pangan Kelautan dan Peternakan DKI Jakarta.
Dan Kemasyarakatan Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI.
Jadi Gibran berusaha untuk menampilkan dirinya dan itu yang membuat netizen milenial itu sebenarnya wow.
Untuk waktu recovery mereka di pertandingan kedua.
Jadi jangan membohongi masyarakat gitu.
Makanya secara atensi cukup bagus ya.
Ya pasti pasti struggling, cuman ya gue harap ya dari sistem home away ini bisa bisa berdampak bagus sih.
Udah langganannya tuh di online, tapi baru sekarang di sini.
Dan misalnya dipastikan sudah tidak akan maju lagi.
Bagaimana sebetulnya kita sebagai masyarakat, sebagai society juga bisa menekan hal itu ketika kita melihat terjadi di lingkungan sekitar kita begitu, Pak Joni?
Saya harus tanya langsung bagaimana perspektif Anda mengenai intensitas aksi ini.
Padahal tadi udah nyari di sini, ternyata ketemu. Serem nggak sih? Sering nggak sih kayak gitu juga?
Tapi lu pernah ikut ikut kayak Zoom meeting latihan latihan orang kayak gitu?
Tapi memang kemudian ya tadi itu karena apa ya?
Kurang pas rasanya jika pulang tanpa membawa oleh-oleh.
Tapi lu gak ada kepikiran buat main di luar?
Kekentalan abuse of power kemudian pada penyaluran bansos ini belakangan menjadi terasa.
Juaraga ini salah satu rekanan dari Kementerian Pemuda Olahraga juga Indonesia PSI.
Puntung rokok ini tidak bisa terdegradasi dalam waktu yang singkat.
Cutting-cuttingnya bagus banget di Hang Tuah.
Membantah apa yang disampaikan pimpinan KPK oleh Pak Alex Marwata.
Ketua Rukun Warga 05 Nurus Sobah mengatakan lega.
Apakah Gibran menjadi tokoh yang paling mencuri perhatian di debat cawapres kemarin?
Saya mau tanya deh Pak, kenapa kemudian sejak awal bahwa Kementerian Kesehatan sudah mengetahui bahwa akan ada gelombang seperti yang terjadi di India?
Terus di BCL yang apa di ronde kedua ini.
Artinya bahwa sinergisitas antara pendidikan di dalam sekolah dengan rumah itu yang hilang selama ini.
Ini gue ngeliat dari asing sama lokalnya.
Itu. Nanti akan saya tanyakan beberapa kegiatannya itu.
Kalau misalkan lu terikat dalam institusi media.
Tapi kita optimis insya Allah bisa satu putaran.
Kali ini dari Euroleague. Kalau dari lu gimana? Iya, kalau dari gua tadi Juancho juga menarik.
Beasiswa, papa nggak bayar uang sekolah kamu.
Mungkin dari kualitas ya Teh ya, karena memang.
Makanya saya.
Juga makanya secara peraturan seharusnya.
Perencanaan dana kelahiran sebenarnya akan meliputi berbagai hal.
Kita lupa bahwa kita punya segmentasi terkait juga pelanggan ya.
Perginya bareng si perginya bareng.
Salah satu pemain yang bisa apa memberikan inilah jaminan untuk Rans ini.
Untuk ngejar seorang Yuda yang boleh dibilang butuh backup juga, Ji.
Sebelum kita ngenalin ke narasumber kita yang kita tunggu-tunggu sebenarnya.
Betul ya. Coba kita bedah ya. Yang punya home.
Rian Andika kurang tahu.
Seperti di tahun 2022. Minimal sama ya.
Ini menarik juga Pak bahwa WHO kan sudah memberikan rekomendasi.
Warga beramai-ramai membawa tembolak beak sambil berjalan kaki.
Cuma kadang-kadang orang kita disiplinnya agak.
Jadi agak sedikit lebih besar ya.
Untuk jadi suatu brotherhood.
Penduduk bumi bisa menghadapi masalah yang tidak sepele.
Kamu bandingin siapa? Tivan Erga paling Erga Aldo.
Kalau nggak ada KTM masih SMA juga nggak apa-apa.
Delik aduan. Yang kedua, apa yang masuk dalam kategori penyerangan kehormatan, martabat, harkat.
Terminal disediakan ruang tunggu. Kalau dia nggak bersedia menunggu, kita nggak bakal.
Mereka calon kuat karena.
Tapi secara kualitas kembali lagi gue belum ngeliat semua pemainnya.
Kalau grup apa ya kecuali bisa aja sih 6-6-6-0.
Desyari Tonang, Andra Anhar, Jakarta.
Kenapa? Karena saya patokannya dari positivity rate.
Dan tentunya ada bakso ayamnya.
Kalau kita nggak mau ngomong itu beban, tantangan tersendiri.
Bahan seperti yang tadi parfum atau skincare skincare yang berbahaya.
Gitu. Terus juga ada Abraham Damar Grahita.
Kemarin kalau misalnya walaupun menangnya ugly win lawan Pacific pun mungkin akan sangat membantu untuk secara mentally bagi mereka gitu.
Hati-hati ya saat mengangkatnya.
Hal ini sesuai dengan tugas pokok dan fungsi.
Latihan juga di Jakarta gitu agak susah ya.
Maksudnya di game game sebelumnya gak kelihatan juga.
Mungkin juga kita harus ingat, Gambir ini kan bukan hanya pusat Monas ya dahulu kala.
Karena recognize dari Lucasfilm.
Yang berpotensi untuk back to back MVP.
Lalu apakah fenomena window dressing tersebut?
Itu motifnya kalau nggak ekonomi, kayak ngejual data masyarakat Indonesia di awalnya, kemudian politik atau eksistensi.
Kurang lebih sudah 5,5 tahun ya, Mbak. Oke, lima.
Tapi pelatih gue itu waktu di sana tuh adil. Jadi, oke lo mau masuk tim.
Atau orang Masyumi jadi PKI.
Lolos ke playoffs atau ada tim yang sebenarnya masih so-so tapi lu ngelihat punya punya apa?
Yang megang si Coach Eka itu. Akhirnya gue ditarik, gue bilang, udah kamu gak usah latihan sama mereka lagi, kamu latihan sama saya mulai dari sekarang. Oh.
Perjalanan politik dinasti Indonesia tak lepas dari warisan Orde Baru.
Masing-masing ada satu staf pejabat eselon 1 yang hadir.
Membongkar kunci kontak, pelaku lantas menggotong curiannya. Korban mengaku sudah melapor ke polisi.
Tapi kan kita masih akan melakukan tindak lanjut.
Ini terhadap misalnya instrumen investasi saham.
Jadi baru IBL tuh baru game pertama kemarin di hari Jumat.
Nah, ini nih yang membuat selalu rindu.
Lalu juga sistemnya presidensil dengan mereka menggabungkan pemilunya.
Mungkin bisa di swab sama Rans 2-0 tuh kemarin.
memperebutkan 2 tiket tersisa untuk ke babak utama.
Karena apa? Mbak nggak dianggap tidak tertarik.
Dalam hal ini misalnya kayak hari ini ada BPJ nih.
Selain presiden dan mantan presiden yang membangun dinasti politik,
Jadi memang ya kita bisa merencanakan, tapi kenyataannya memang realitasnya jauh lebih tinggi dari yang kita rencanakan.
Namun, untuk seniman Indonesia yang domisilinya di Indonesia memang lebih sulit untuk lebih sering tampil di Australia.
Meskipun kalau kita lihat tanpa dia tahu Indonesia.
Itu dari awal munculnya HP itu sendiri ya, handphone, teknologi seluler.
Ketika terjadi goncangan ya.
Deretan toko tertata apik di sepanjang jalan.
Kalau gue sebenarnya untuk motor profesional.
Untuk menaikkan standar minimum.
Baking soda di atas wajannya.
Apalagi kakak kelasnya, pas aku kelas 2 kan ada kakak kelas aku tuh benar-benar, wah main tuh gimana dia aja, mungkin gara-gara dia kakak kelas.
Ini yo nyatane Basun itu tetap baik persahabatannya dengan sini, dengan Bapak saya.
Bukan karena emang IBL menyusun itu.
Jajan seharga Rp50.000 dapat apa aja ya? Langsung kita belanja. Saya sama Bagas.
Ya, ini perlu di apa ya? Kita perlu sadar kalau kita sedang membeli ini, membeli sebuah entertainment lah.
Pemerintah India secara resmi melarang ekspor gandum ke luar negeri.
Jangan lupa selamat merayakan Paskah ya.
Tiba-tiba mengalami demam dan muntah-muntah pada malam harinya.
Oh, ini apakah nanti beliau tidak netral dan lain-lain.
Kita udah nggak perlu lagi drama-drama.
Tapi yang saya ajak ini.
Pengadaan mobil listrik untuk kendaraan dinas saat ini memang tidak urgent?
Bisa mau compete dengan tim tim lain gitu.
Kalau disuruh pilih, presiden atau wakil presiden?
Ataupun nanti ada yang mulai datang rame gitu Bu pada mulai siang hari?
Kalau misalnya dia dapat suara ya.
Jadi ada tiga topik yang kita akan bahas hari ini. Ada transfer pemain dari Euroleague itu sendiri.
Pastikan untuk meningkatkan kualitas dan juga kenyamanan, khususnya bagi masyarakat yang menggunakan transportasi.
Terus panas dari awal.
Dari skala 1 sampai dengan 10, seberapa urgensinya revisi Undang-Undang Pemilu dilakukan?
Jadi satu-satunya harapan kami adalah
Memanfaatkan posisi yang rata.
Dan kolaborasi itu berbeda-beda itu.
Dan kemudian pilihlah yang nanti akan menjadi penerus dari presiden ya.
Kenaikan suku bunga The Fed di bawah konsensus pasar.
Jadi ya kayak ada ups and downs-nya sih dari pemain lokalnya Raja Medan.
Tidak ada, nanti kita akan, kalau mereka ragu, silakan bersurat kepada kita.
Lalu kedua, tipsnya seperti apa ini Pak Ardi untuk warga terhindar dari kasus serupa?
Kota yang punya tradisi basket di zaman dulu yang kuat ya. Iya, dan.
Melakukan perjalanan di Laut Merah. Perdana Menteri Anthony Albanese.
Kalau kemudian masalahnya di anggaran?
Kalau kita lihat ini adalah di Straits Times, Indonesia Today, dan AP.
Kalau yang di luar dua itu maka masuk secondary osteoporosis.
Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria Adi Purnama, dua terdakwa kasus obstruction of justice.
Gara-gara mungkin gak ada pemain yang selevel dia lagi sih. Iya.
Soalnya itu kan di era emo zaman lu soalnya.
Jadi memang secara kesiapan mereka juga mantap gitu. Apalagi mereka punya home sendiri loh.
Pasti ada semacam apa ya, semangat untuk membuktikan gitu mereka sebagai tim baru.
Terdiri dari campuran mie kuning bulat bertekstur tebal.
Band lokal yang gue pakai sekarang nih Dave Den ini kan.
Jadi gini, waktu Indonesia Patriot.
Dalam sehari, tempat makan ini mampu menjual 4 hingga 5 kepala kambing yang dipesan online maupun langsung.
Agar target dapat terpenuhi.
Oke, jadi mungkin yang menjadi pertanyaan selanjutnya.
Jadi kayak masak seminggu sekali.
People are quite stoic, and particularly in the country, in rural Australia. But if
Tapi saat Daniel bermain nih, menurut gue kepingannya Rans akan lebih lengkap gitu.
Yang akan bisa jadi breakthrough year ya Allen.
Mereka memiliki kualitas permainan yang lebih baik, disiplin, kerjasama tim, organisasi permainan.
Hanya di lantai 3 dan 4 yang digunakan untuk kios.
Bulu-bulu dari ayamnya ini harus benar-benar hilang.
Banyak teman-temannya juga kan ini, harus semangat.
Kalau di Jakarta ya masih inilah pick up game gitu. Oke.
pertama kali terjun ke politik itu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Permukaan kubah turun menjorok ke bagian belakang masjid.
Ditambah fakta bahwa Irak nih pemain-pemainnya juga rata-rata juga sama.
Kota yang ada timnya.
Lebih dari 300 kostum berbagai jenis karakter.
Kalau ini tidak dipahami, ya.
Semoga aja kita ada waktunya gitu. Ya, boleh, boleh.
Sedang berlangsung juga, mau berlangsung ya pertandingan antara PJ lawan Hong Kong Eastern ya.
Masalah kamu masuk tim atau enggak itu terserah kamu nanti.
Jadi saringannya sebetulnya sudah cukup banyak gitu ya.
Oke, oke. Berbicara soal paslon lawan, apakah kemudian ini bisa dilaporkan?
Bisa belajar lebih banyak dari Gregorio Wibowo.
Ya, tapi ini jelas musibah, ya, musibah dan tidak kita inginkan ini.
Itu dianggap orang-orang yang secara pengalaman harusnya bisa menolak perintah atasan yang bertentangan dengan hukum.
Ngelihat ini pemain lokal mentalnya begini.
Jadi 7 hari seminggu,
Yang tadi kita bahas di season sebelumnya.
Untuk bermain cukup lama.
Setiap kawasan hunian itu harus ada layanan angkutan umum.
Artinya pemilu 2024 ini dipastikan secara analisis media sosial ini jauh berbeda dengan
Salah satu jalur yang terpenting untuk membuat itu berhasil adalah membuat komuter.
Menyewa daripada membeli pakaian adalah pilihan yang lebih ramah lingkungan. Sewa baju bisa jadi.
Dan sampai nggak bisa napas kadang gara-gara penuh ya.
Tapi sekarang dia menyadari itu gitu.
Dan kalau misalnya dari sisi Dewa United.
Gue melihat juga kayaknya Liga Mahasiswa sekarang udah mulai mendapatkan.
Mungkin Bram ya Cen ya?
Sebetulnya memang kesiapan Korea Selatan dalam pembukaan pembatasan ini seperti apa, Ibu Zelda?
Dan terus pihak keluarga itu ada yang ingin mengembangkan usahanya.
Seperti apa analisis Anda? Apakah mungkin dilakukan?
Sedangkan untuk pembuat bakpia di ganggang sempit khas kawasan urban ini.
Asal kita disiplin pakai masker dan jaga jarak.
Macam-macam, ada yang bawa ketupat,
Tidak semaksimal seperti mereka di FIBA Asia Cup.
Bahkan saat masa pandemi bisa mencapai ratusan juta rupiah loh.
Nah, ini salah satu ciri khas makanan khas Sunda.
Ya, ya, tanggal 13 sampai tanggal 30 nanti bakal ada playoff di Gor Citra Arena Bandung ya.
Atau hunian di sekitar lokasi kebakaran, Mahardika?
Udah pakai ini aja biar rasanya kan khas gitu loh maksudnya.
Jadi memang pembangunan suasana naik turunnya itu memang menjadi satu kewajiban ya.
Dan rata-rata orang tua yang butuh bantuan di lokasi ini ternyata memiliki masalah lain, Yuda.
Terus praksi-praksi yang ada di DPR.
Oh ya, untuk para fans IBL yang ngechat di chat YouTube mana nih?
Naturalisasi harus dapat surat dulu dari federasi.
Jadi ketika kita runtuhkan.
Perannya Jason nih di Rajawali nggak ada yang bisa gantiin juga seperti kayak Daniel menurut gue.
Ini letaknya berada di belakang Masjid Rest Area kilometer 57 di lantai 2.

Dan untuk bak penampungannya ini sendiri ini kapasitasnya adalah sekitar 500-an kubik air.
Menunya apa tuh Mbak biasanya yang bisa dianget, bisa dimasukin kulkas terus langsung mungkin digoreng-goreng ayam?
Buat apa namanya segi offense dan defense pun juga dia berani banget buat apa namanya jaga pemain asing. Dia nggak takut untuk foul dan lain-lain.
Itu sudah ada dan ada dicantumkan di Transmart Cilandak.
Betul, jadi gini, ini nggak bisa satu pihak ya.
Iyalah lu kalau main malam kayaknya. Malam.
Kemudian kita lihat berikutnya adalah rugi penyelenggaraan Piala Dunia.
Apakah memang benar benar semakin tinggi seperti India yang katanya ada tsunami COVID-19?
Termasuk kepala lapas yang ada di sana.
Karena mereka bisa bikin something different di Pelita Jaya gitu kan.
Harus raja itu harus puas gitu.
Transaksi tunai itu sulit untuk dilacak.
Kira-kira bagaimana ya bisa seramai ini?
Ini sangat merugikan kami karena secara terbuka.
Pelonggaran itu menandakan langkah awal Indonesia memasuki masa transisi dari pandemi ke endemi COVID-19.
Pemain IBL gitu udah lama kan.
Seven footer dengan wingspan sepanjang itu cukup memudahkan bagi dirinya sendiri dan juga Tangerang Hawks.
Kenapa kok bisa sampai dikaitkan dengan tren thrifting itu sendiri?
Api menyala sekitar pukul 2 siang.
Sehingga ini oke sekarang.
Yang rajin buat rebound.
Yang di belakang senjatanya kurang.
Lalu undang-undang pemilu ini kan menjadi instrumen kita dalam rangka menuju tujuan pemilu ini tadi gitu.
Pilihan yang tepat sih kalau gue lihat ya. Mungkin kalau Uji ada tambahan. Ya, kalau gue sih ngelihatnya.
Kali ini kita masuk di episode.
Dan kemudian dari sini pompa ini kita bisa lihat ya, ini adalah jenis pompanya.
Tapi kan itu butuh proses yang panjang.
Nah, tapi selama ini dari lingkungan.
DTG yang harus pakai press itu loh. DTG.
Udah lah ya gitu. Gitu sih. Ya.
Kalau misalnya PT-nya dikecilkan, daerah pemilihannya dibuat besar.
Jangan lupa untuk dengerin podcast selanjutnya.
Calegnya ya memikirkan dapilnya sendiri.
Antrean kendaraan di Gadog terpantau padat merayap menuju puncak.
Yang gue harapin sih itu sih dari Hang Tuah.
Ya ini sebenarnya lu basic keluarga lu kalau misalnya kita lihat.
Dengan alokasi anggaran perlindungan sosial tahun 2022.
Salah satu yang terbaik lah di Indonesia Cup.
Menggunakan tusuk sate. Belum selesai, kami masih mau beli dessert. Yang manis-manis, ada es kulkul.
Dan Makil Mikail yang berusia setahun.
Hari ini tadi udah sempat disinggung juga sama lu.
Ataupun ikut menjadi tuan rumah di Piala Dunia U20 ini.
Toh lawannya ini udah di backing full.
Opor lontong sayur. Puas deh. Oh, ayo kita makan. Ini menjadi ciri khasnya nih ya. Semuanya masuk.
Nah, sekarang ini pemerintah pun.
Ini masih sangat di-drive oleh sentimen dari global.
Di situlah mereka bisa disandingkan. Nah, disandingkan.
Sehingga sulit untuk membongkar pertahanan lawan.
Draft lagi ya, mungkin gara-gara kemarin ada jeda internasional dulu ya, SEA Games, terus ada apa?
Dan bahkan perusahaan itu akan mengganggu produktivitas dari perusahaan tersebut.
Kalau misalnya dia bisa minum dengan baik, dia makan baik, terus kencingnya sering setiap 4 jam.
Karena walaupun MPR sendiri itu sudah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi dalam sisi yang lain, misalnya kemarin dimunculkan keterangan saksi dari mantan Wakapolri.
Lalu kenapa kemudian di tahap tahap akhir ini kemudian diuji kembali?
Bulan depan atau 3 bulan kemudian setengah supermarket itu semua orang India loh.
Lu mau rebound dengan satu center aja.
Kawasan Lembang memang merupakan daerah penghasil sayur dan buah-buahan.
Gak adanya Indra Muhammad pasti berubah.
Kalau pas yang edisi collab-collab juga harganya bisa mungkin. Iya. Ya.
Makanya itu jadi masalah Vildan ya dan juga Prawira.
Bersilaturahim Pak Anies, Pak Surya Paloh dan lain-lain begitu.
Tapi kalau dari yang lain fasilitas dan segala macam sih sudah mumpuni sudah. Pada hari biasa,
Secara ekonomi ini akan berpengaruh gitu untuk pengrajin-pengrajin maupun produsen-produsen kebaya.
Ya, tetap bisa terhubungkan.
Namun karena ini situasi pandemi ini adalah sesuatu yang luar biasa.
Gue udah adaptasi kayak satu bulan setengah.
Untuk ekskavator mininya gitu ya.
Jangan kecepatannya yang dilihat.
Kita cuma bayar 3.500 saja.
Ya maksudnya Najil Yang tuh kan top score.
Lebih dari 1,5 derajat di banyak tempat di benua Asia.
Gue gak tahu lagi sih, persoalan generasi strawberry emang kompleks ya.
Dari IBL ini setelah season yang lalu.
Market merespon positif, di mana pemilu berjalan dengan aman, damai, dan juga kondusif.
Biasanya kan rata-rata jam 11 saja itu jarang. Kadang jam
Tidak ada, malahan kita bayar Pak 15 per bulan.
Fasilitas stadionnya belum memadai gitu.
Membuktikan kalau kita tuh juga masih bisa fight walaupun tanpa Bram dan Bolden sebagai core dari permainan timnas ini gitu.
Dari skuadnya Dewa gitu.
Kalau badannya shape nya kayak waktu itu kayaknya orang akan bisa jaga dia sih, gue yakin sih.
Ikan teri juga paling enak diolah dan dicampur dengan sambal.
Ke negara asalnya gitu loh.
Sesampainya di gerbang tol Ciawi terdapat pengecekan ganjil genap yang akan mengarah ke puncak.
Supaya dari Pelita Jaya nggak keteteran dengan posisi 2 dan 3 dari West Bandits.
Apakah sejurus sama yang kita katakan di episode-episode ini.
Emang gak bisa jauh-jauh sama Vanessa nih kelihatannya nih.
Sebelum melakukan parade, para pembalap MotoGP melakukan audiensi dan berfoto bersama Presiden Joko Widodo.
Tapi sebenarnya dari mana ya resep dawet sesegar ini?
Kami menghubungi Bapak Dr. Tiong Chin, seorang pembisnis, namun dalam hal ini adalah penggagas dan pendiri dari Fakta.
Kalau Witama kan lebih ke utara gitu kan.
Coach Meldy memang butuh nih game game kayak gini.
Yang telah bersama-sama menggunakan transportasi publik yang telah disediakan oleh pemerintah.
Lebih besar di pasar domestik.
Ini ada games nih kita di akhir obrolan kita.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
Yang masak ibu-ibu ini yang pada ngungsi di sini. Ibu-ibu.
Gitu. Dan nah ini rotasi dari coach Dave aja sih, maksudnya dari lokalnya siapa yang akan coba backup James Key,
Tinggal kita bukti nih omongan kita yang kita bilang sekarang nih bakal ini gak nih di.
Cocokkah, tepatkah, atau seperti apa, Pak?
Tapi bekal tersebut itu tetap harus sama dengan apa yang disediakan oleh sekolah.
Nggak langsung banyak titik-titik gitu kan.
Kalau tadi gue ngomong Dewa akan butuh Lester di defense. Ya.
Apakah untuk beberapa tahun ke depan ini juga.
Tetapi yang banyak orang tidak tahu.
Bukan sesuatu yang harus kita pelajari lagi.
Enggak lah, gue yakin lah.
Di episode 2 ini kita akan bahas tentang dampak positif dan negatifnya home and away. Home and away.
Tidak perlu khawatir karena banyak pilihan tempat kuliner di area Jalan MH Thamrin.
Jadi indoor stadium apa gitu.
Seru banget sih playoff kali ini menurut gue karena.
Nonton sekali sih Hang Tuah. Ya gue bisa lihat Otto nih akan jadi pemain yang juga punya.
Waktu pemilihan gubernur, pemilihan anggota legislatif, atau pemilihan presiden.
Jadinya pas lagi di big big moment tuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Skilling development yang sesuai untuk para pemuda ini untuk menjawab tantangan pasar tenaga kerja di hari ini dan di masa depan gitu.
Itu dia akan bisa menjelaskan gitu ya, apakah ini rekaman ini berupa rekayasa atau rekaman langsung atau apa.
Setelah sebelumnya pernah mereka lakukan pada Januari lalu.
Akhirnya saya melabuhkan pilihan ke area makan outdoor kekinian, Thamrin Ten Food and Creative.
Mulai dari karyawan BUMN.
Kita mau ngucapin selamat untuk Prawira dan PJ.
Orang tua juga sadar kemampuan finansial masing-masing.
1,5 tahun, 1 tahun 1 semester.
Ada Reza, ada KJ, ada Tirop gitu.
Makanya mungkin pemainnya itu itu aja.
Ganjil genap ini diberlakukan untuk mencegah kemacetan panjang saat akhir pekan.
Ngomong-ngomong suka buat teman-teman yang suka thrifting nih, hari ini kita juga kebetulan.
Artinya keluar dari pertiwi, keluar dari fakta.
Nah, memang karena di Australia ini.
Seberapa mengerikan Matthew Dellavedova dan kawan-kawannya.
Mama terkadang beli makanan atau sayuran.
Running itu secara cost di mana? Mungkin.
Apa yang dia lakuin di IBL.
Bahwa nantinya pemerintah akan memberlakukan tarif itu setelah Februari tahun 2024.
Ya, kalau kita lihat kan tadi faktor utamanya bahwa hanya berlangsung satu putaran saja diprediksi begitu ya.
Secara umum, pasangan suami istri itu memiliki 9 bulan, Mas Yuda, untuk mempersiapkan kelahiran anak.
Bahwa inilah bibit-bibit premanisme yang masuk ke semua lini masyarakat kita.
Nah, tinggal kita lihat apakah hakim dalam pertimbangannya menilai bahwa perbuatan dari para tersangka ini, terdakwa ini,
Lalu berikutnya adalah pada saat sendiri.
Enggak lah, enggak. Enggak, kalau gue bukan hatersnya dia.
Saya melihat bahwa ranah pendidikan kita sangat rentan sekali dengan kekerasan.
Oke, berat banget ya. Ini berapa ini beratnya?
Serta kaitan antara pimpinan Al Zaitun dengan NII. Ponpes Al Zaitun juga menerapkan salat berjarak. Hal ini bertentangan dengan hadis sahih yang
Oke, semua ayamnya sudah dimasukkan ke sini.
Perdana Menteri Burhanuddin Harahap. Ya.
Friendship-friendship yang kita membutuhkan.
Gue harap Anthony Bean bisa tahu apa role role pemain yang lokal, yang asing dan lain-lain.
Gimana nanti adanya pembengkak apa ada penambahan biaya lah ya.
Jadi agak sedikit bau kurang sedap.
Bu, dosis yang disediakan di sini dosis apa aja vaksinnya?
Gitu. Jadi lu kalau ngeliat dia tuh.
Orang dipaksa dari mana-mana datang untuk ingat bahwa dia bukan orang daerah lagi, dia orang Indonesia.
Dan suka basket, ada lahannya lu motong.
Apakah Anda mengevaluasi bank bank tertentu ataukah ada bank khusus yang selalu menjadi target operandi pembobolan m-banking?
Yang mengakibatkan kegagalan berjenjang.
Nenen Armando. Dia pengen defense.
Kolaborasi antara Kementerian Perhubungan, Direktorat Jenderal Perhubungan Darat dengan pemerintah daerah tentunya.
Eastern. Karena suasananya habis Paskah, Bo. Ya,
Lalu beralih ke bisnis secara online dan membuat bisnisnya tersebut berkembang secara pesat.
Kompetisinya juga sekarang udah mulai.
Kalau yang isometrik tuh kayak video gamenya Sim.
Dari Bima Perkasa dan seiring juga dengan perbaikan performance yang gue lihat di Bima ketimbang.
Yang nantinya akan bisa mengambil game ini yang.
Tapi kalau malam mungkin makannya mie instan gitu.
Beberapa dia ngelakuin beberapa Euro step.
Semoga bisa sedikit apa ya, membuka mata lah teman-teman semua kepada Euroleague.
Gue belum nonton langsung gitu. Bali Pasifik itu gue pernah lihat.
Ya secara badan ya cukup jauh lah ya kalau misalkan dibilang, walaupun ya Fadlan juga masih menjaga badannya gitu kan dengan oke gitu.
Sesuai dengan fungsi dan tugas masing masing.
Emosional, ngebangun motivasi buat Dewa United karena.
Ya, alhamdulillah masih ada bantuan dari dinas sosial ada.
Apa yang sebetulnya bisa kita lihat begitu?
Di season baru ini. Oke, mungkin gua rekap dulu ya untuk draft kemarin rookie. Total.
Sama pemain lokal. Karena ya gue melihat ketika di scrimmage dan ketika melihat mereka main.
Terutama kalau kita melihat potensi dari masing-masing individu sehingga mereka bisa mendapatkan side job, earning money, tapi di sisi lain juga enjoy.
Of the best of intentions, very substantial investment, that the current approach.
Walaupun partainya mencalonkan seseorang.
Program student atlet ini bagus buat universitas lo juga. Buat.
Gue melihat dia sangat improve di beberapa game.
Pertama tuh ya shooting banyak yang airball.
Lu harus karena emang pemain lokalnya.
Kayak apa udah dijawab semua gitu.
Untuk lokal naturalisasi ya.
Awalnya udah jauh juga ya West Bandit, akhirnya bisa dikejar aja sama NSA.
Dan juga dan Pasmar ya dari Marinir Cilandak gitu.
Bapak kemarin sudah mengumumkan ada vaksin Moderna yang sudah tiba.
Apalagi tadi yang lu bilang dua nama senior itu kan udah gak terlihat nih.
Ya, itu menyebutnya sebagai open.
Sekali lagi udah sempat kita singgung juga di beberapa episode sebelumnya.
Kuliahnya nanti. Iya.
Jawa. Sebutin lah satu mah boleh lah.
Agus memiliki 11 bidang tanah senilai 16 miliar rupiah.
Saudara pendengar, pemerintah saat ini sedang mempertimbangkan pengajuan penyelidikan federal.
Angka ini jauh lebih tinggi dari angka buta aksara nasional sebesar 1,5.
Terus ngelihat para pemain mudanya diberikan kepercayaan yang luar biasa.
Tapi sejauh ini sih kalau ngomongin sekali lagi guard di Kesatria cukup solid sih.
Itu pun juga mengalami hal yang sama.
Episode selanjutnya di episode keempat.
Bentuknya itu memang ya harus terkunci, harus ini.
Pemain itu juga harus naik.
Jadi sebelum Lebaran saya masih ingat angka rumah bornya, bukan angka bor.
Atau berkuda menjadi sensasi tersendiri.
Sebenarnya harus bisa ditekan lagi di bawah 10%.
Cuma kita harus lihat juga sih dari beberapa game-game selanjutnya.
Salah satu pemain asing terbaik.
Tembakan tiga angka gue gak yakin dia bagus.
Sebenarnya susah sih kalau Big Four sejujurnya ya.
Iya, terus tiba-tiba dia nyamperin gue pikir itu adalah sebuah konten, tapi pas gue ngeliat kok kayaknya nggak ada kamera atau apa pun gitu. Fashion Week. Dia.
Jauh lebih baik dibanding Anda melahirkan dengan bantuan utang.
Ternyata ya aktivitas ilegal yang terus dibiarkan bertahun-tahun dan akhirnya kita menuai bencana.
Pihak pengelola wisata berharap pelaksanaan vaksin COVID-19 untuk anak-anak berjalan dengan sukses.
Bagaimana pemain lokal naturalisasi yang
Minggu depan udah seri keempat gitu.
Nah, tapi sebenarnya kalau kita lihat ini adalah netizen milenial dan Gen Z.
Tapi ya Coach Ito sih cukup ini ya, cukup berani juga.
Tahun 47 Masyumi masuk ke kabinet yang dipimpin oleh orang Kristen.
Ya gue harap sih bakalan ada overtime overtime lagi.
Soalnya kan sempet ada masalah juga ya gas ya.
Sebelum itu sebelum kita bahas.
Sulit nih karena ya orang-orang tahu high tech itu adalah
Karena beberapa pemain asing juga baru masuk, ada yang berganti juga.
Dan yang ketiga, membiasakan pola hidup aktif.
Buat Coach Meldy untuk muter-muter siapa yang mau dimainin gitu. Jadinya ya.
Apalagi dengan kondisi yang kurang ideal ya.
Deputi Perkoperasian Kementerian Koperasi dan UKM Ahmad Sabadi mengatakan,
Nah, seperti ini, pola-pola seperti itu belum berjalan nampaknya.
Jangan kasih UPH sama, oh, jangan kasih UPH mulu, Prom.
Nyambung ke pernyataan Vincent tadi.
Kemudian dialirkan ke CDC atau Sentral Distribusi Cilincing.
Kenaikan bulanan terbesar terjadi pada bulan November.
Padahal kan sebenarnya ini bisa menjadi.
Di dalam pertandingan home, tim home ini dia bisa mengelola sendiri tiketingnya.
Nah, dia konsul di Sumatera Selatan.
Ini maksimal diisi oleh 3 orang ya.
Nggak tahu ke mana gitu. Nah ini.
Kita tahu dia seorang scorer yang handal dulu.
Padahal kalau misalnya bisa dilakukan adjustment.
Yang barusan email dia tuh siapa yang nggak akan dibuka.
Nah, ada beberapa yang memang bisa mendapatkan gratis ya, artinya tidak perlu membayar.
Lokal naturalisasi sebetulnya. Tapi
Jadi akhirnya kita tahu, oh bersihnya tuh kita dapat sekian.
Klubnya itu akan lebih bagus gitu.
Sampai sekarang saya mengatakan belum pernah ada pemilu yang betul-betul demokratis.
Ya, maksudnya untuk penataannya bagaimana.
Gue ngeliat juga dari If juga lagi bagus banget.
Jadi ada rasa apa ya, suportif dari situ tuh.
Masyarakat supaya menggunakan sepeda.
Dan sudah bisa diperbaiki, kemudian bisa diakses oleh masyarakat.
Kesadaran masyarakat atas adanya dinasti politik di Indonesia cukup tinggi.
Gue pengennya ke sana tapi kan.
Saat melihat sekolah yang dipimpinnya porak-poranda diterjang.
Kalau Anthony Beane ya gak ini sih.
Sekarang dia harus menghadapi peringkat pertama di regular season kemarin Pelita Jaya.
Sayangnya, kemolekan Gili Labak dicoreng manusia sendiri.
Hal yang diteruskan lah oleh lokal lokalnya Rajawali.
Nonton walaupun dia belum.
Sehingga nantinya ia berharap bisa meneruskan kepemimpinan Joko Widodo.
Ini yang mau hampir gak ikut All Star dia.
Dulu ya kayak gitu, kayak berkelahi.
Tentang kode etik profesi Polri yang dalam hal ini bawahan itu sebenarnya boleh menolak perintah atasan jika bertentangan dengan tiga hal.
Jadi ada apa namanya?

Tahun 80 saya baru umur 24 tahun pada waktu itu.
Pengambil-pengambil keputusan yang mengendalikan roda pemerintahan, terutama yang memegang anggaran besar.
Saat ini Lapas Kembang Kuning berisi 480 narapidana.
Usaha kita itu menghasilkan tiga tipe sampah.
Dan menjadi referensi pada saat Anda mengambil sertifikasi technical analysis dunia.
Kalau yang sebelumnya sudah ada putusan buat Arif Rahman gitu kan, bahkan rata-rata maksimal hanya 1 tahun.
Banyak perubahan pastinya dari pemain asing, dari pelatih yang keluar masuk juga.
Untuk melakukan renovasi untuk IBL.
Bisa bermain di liga. Itu ada aturannya.
Kalau Cak Imin bukan kuat iman saya katanya.
Rumah pembekuan itu juga sangat diperlukan ya, Bu.
Kalau kita ngomongin Coach George ya mungkin Aldi dapat menit tahun lalu.
Kalau jeda dari setelah seri 8 nanti ke playoff tuh akan berapa lama, Kak?
Jadi kan kalau ngomongin Jamar nih.
Ini pihak Marapule tidak boleh masuk, Marapule harus turun dan juga pulang.
Ada yang tradisional sampai kekinian.
Nah, kalau kedua liriknya itu biasanya sangat relatable banget sama kehidupan yang dihadapi pemuda masing-masing sekarang ini.
Sudah lama sekali ini Bapak tidak tampil di SBS.
Iya, gue juga dari Rocky sih benar.
Lebih berat ke Rans nih sebenarnya.
Lebih fleksibel, lebih cepat penanganan pemberangkatan dan jalur kereta api lah intinya seperti itu.
Apa dari IBL ada plan B nya gak, Pak?
Tinggal kita bukti nih omongan kita yang kita bilang sekarang nih bakal ini gak nih di tip off-nya.
Di episode ketiga ini kita akan bahas tentang pemain lokal.
Berkaca dari kecelakaan bus di Subang, Jawa Barat.
Tapi sampai sekarang gue masih ngeraba-raba sih.
Menuntut Ketua Umum PSSI Ahmad Iriawan bertanggung jawab secara moral dan hukum.
Apa dengan komposisi seperti ini, apalagi nanti.
Tadi sudah disebutkan ada dana miliaran rupiah mengalir dari hasil korupsi di Kementan.
Relasi sama orang asli kotanya.
Yang kita lakukan tentunya akan berbentuk live presentation.
Cuma di sepanjang seri menurut gue masih belum memenuhi ekspektasi Prawira Family dan IBL fans tentunya ya.
Nah, pertanyaan besarnya adalah kenapa kemudian kasus ini yang sebenarnya sudah masuk ke tahapan pemilu.
Tapi kalau spekulasi bahwa Bjorka ini adalah pure orang Indonesia.
Kayak dia marking Dandung O'Neil.
Nah, kalau angkanya berubah, tentu besaran ambang batasnya untuk pemilu 2029 juga bisa berubah, Mas.
Tinggal bagaimana hakim ya memberikan keyakinannya untuk mempertimbangkan hal hal tersebut atau tidak.
Yang akhirnya itu jadi keluhan dari James gitu.
Dan bulan Juni Anda tahu kalau ini pemilu presiden itu masuk putaran kedua.
Jadi di situ kita tahu, oh ternyata harga kita per jam tuh sekian ya.
Tapi secara sizing nggak akan berubah banyak. Karena kan ini kita berbicara liga ya, bagaimana nanti.
Mudik membawa balita memang sering kali merepotkan bagi orang tua.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.
Ini ternyata tidak segampang yang kita pikirkan ya.
Ada Jawato yang
Sudah tidak ada lagi tanggapan.
Bekerja sama dengan broker luar negeri lalu di label sebagai investasi bodong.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
Kita nggak bisa berdiri sendiri kan, pemerintah pusat ini.
Tempat yang sudah buka sejak Juni 2018 ini memiliki tiket masuk seharga Rp25.000.
Dalam kaitannya dengan masalah kemiskinan dan kemiskinan ekstrim.
Bukan tidak mungkin sampah-sampah besar akan mengait terumbu karang dan mematahkannya.
Anthony Bean gue rasa akan jadi salah satu.
Berjajar belasan toko yang menyediakan.
Di 2024 ini ya.

Karena itu bagian dari proses benalu politik yang namanya, benalu demokrasi yang namanya dinasti politik itu sendiri.
Mereka itu si Devon Rick sih. Karena di game dia pertama, kalau nggak salah pertama dan terakhir ya.
Di mana pemain slot asingnya lebih sedikit nih. Lebih sedikit.
Apakah bisa membawa Tangerang Hawks lebih jauh?
Karena di situ kan SM kan ambil dua center yang bisa dibilang dua center asing yang sangat dominan.
Sepanjang tadi kriteria persyaratannya terpenuhi.
Dia kadang tidak tampak, baru tahu itu osteoporosis setelah patah tulang. Nah, jadi kita menghindari resiko.
Itu masih dipegang sampai sekarang, masih dipegang sama dia sih kalau gua nggak salah ya.
Nah, harapan itu apakah masih bisa
Tanggung jawab selanjutnya ada di bahu para orang tua, pemangku kebijakan dan pengambil keputusan.
Sementara itu, Kepala Humas RSUD Kota Tangerang Vika S. Kayan.
Itu kurang lebih 4/5-nya tuh baru semua, cuma 3 pemain yang di extended.
Jadi ada dua fase grup yang.
Di first round kita tahu semua dia bisa gantiin Pandu dengan baik.
Dan akibatnya semakin lama luas kawasan yang terdegradasi itu juga semakin meluas begitu.
Solusi bagi konsumen yang ingin terus menggunakan koleksi terbaru yang sedang.
Ini bisa jadi salah satu pemain yang juga kita bisa nantiin gitu.
Menimbulkan kerumitan buat para pemilih dan juga buat partai politik.
Itu di Januari, terus kemudian yang kemarin mungkin dianggap dievaluasi kurang baik ada Kameni Johnson.
Ya sama Dava mungkin nemuin role yang pas juga.
Iya, fade away, tembak-tembak tiga begitu.
Walaupun ya lawan Aussie kita nggak tahu kayak gimana.
Tapi dua itu menurut gue yang menarik.
Dan ke depan bencana ini harus ditangani dari hulunya atau dari akar dari bencana itu.
Berkali-kali pun gak akan mau dateng.
Iya, 2000. Cuman aku 2000 Desember.
Nah, perlukah kita menentukan kapan memiliki anak dan membuat rencana kelahiran anak, Mbak?
Itu bisa menyebabkan kulit kita kering.
Botol minuman menjadi salah satu pemasok sampah terbesar di Gili Trawangan.
Berkompromi dengan 9 partai ini.
Nah, Walhi sendiri melihat ini adalah bencana ekologis gitu.
Itu kepada segmen-segmen yang memang disesuaikan dengan usia.
Yayah menjadi warga yang seketika mendapati seekor kucing liar mengalami kejang-kejang.
Lagi. Menurut Mas apa itu maksudnya? Itu lebih ke mungkin apa ya? Hilang. Hilangnya apa nggak tahu. Dulu pernah sih nyari itu dompet.
Sini sedikit mengunggulkan PJ sih.
Kenapa kita sebagai diaspora Indonesia?
Salah satunya adalah Five Overs Legion Garuda Garrison Indonesia.
Sebagai pejabat tinggi TNI, Jenderal Agus memiliki kekayaan total 19,3 miliar rupiah.
Jadinya ya itu memudahkan dia juga sih.
Pemerintah tidak setuju dengan berbagai alasan.
Ada JJ Rizal, Bang Rizal, selamat malam.
Mungkin 5 tahun lagi, 10 tahun lagi, dana pendidikan itu total untuk kuliah 4 tahun dengan uang muka bisa di atas 500 juta.
Yang penduduknya ada yang cuma 12.000.
Memastikan bahwa kita tidak melanggar SOP yang sudah kita sepakati.
Bukan riwayat transaksi pinjaman online gitu kan.
Menahan apa namanya dan bahkan harusnya sih lolos sih di dari grup ini. Itu.
Buat nanti di seri nanti.
Berjarak 25 km dari Patuk, ada sentra bakpia Srandakan.
Untuk mereka bisa lolos atau enggaknya.
Tapi ini jadi alat evaluasi buat kami untuk mengambil langkah langkah selanjutnya.
Listen to community, by which I mean First Nations.
Dan manusia yang lama. Ya.
Tentu saja, bukan ini yang ingin dilihat oleh turis.
Dia pemain asing plus lokal naturalisasi.
Tapi itu ada rasa apa ya, ini sudah sering deskripsi psikologi mana-mana nih.
Cek bangunan dan lain-lain. Jadi ini semua harus menjadi evaluasi kita.
Lingkungannya ya yang jelas ya.
Dan keberhasilan seorang kandidat itu kadang-kadang adalah bukan soal substansi.
Sedangkan kami di sini hanyalah operator yang menjalankan operasional keretanya.
Ada budgeting yang harus disisihkan lah.
Jadi yang seharusnya memang Prawira bisa banget sih. Sejujurnya gue ngelihat bisa banget untuk ngebalikin, untuk revenge di ronde selanjutnya sih.
Di kliniknya kini sudah ada 12 animal communicator hasil dari pelatihan tersebut.
Sehingga portofolio sang pemilik dana terlihat memiliki kinerja yang lebih baik.
Tentu tujuannya tidak sekedar ada kursi gitu ya, terpilih atau tidak terpilih.
Berarti masalahnya bukan masalah dia jago atau enggak.
Nah, saya lihatnya angka 280 juta itu kira-kira Oktober vaksinnya dapat.
Juli 2023, TPA Gili Trawangan terbakar.
Untuk targetnya masyarakat umum, bersama sekitar dan juga yang sudah yang memiliki.
Tetapi ada beberapa yang belum sempat karena api sudah menjalar.
Alasannya paling besar karena biayanya terjangkau tuh.
Ibu Sairi pernah sekolah dulu sampai kelas berapa?
Bagaimana mungkin kemudian mereka.
Karena yang tahun ini kan sebenarnya kan timnya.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
Iya, ya. Hong Kong Eastern bukan Easter. Kalau Easter Paskah dong, Ji.
Bainai atau berinai artinya menempelkan inai di jari tangan dan kaki kedua mempelai hingga berwarna merah.
Jadi menurut Dokter Rajanti, praktek mind power ini sebetulnya bisa dipelajari semua orang ya dok ya?
Calon Presiden nomor urut 1 Anies Baswedan berjanji akan merevisi Undang-Undang tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang digelar KPK malam ini.
Satu petugas harus ditambah.
Jadi kayak mungkin ini akan jadi ada satu-satu ini ya, satu-satu perubahan dan juga adjustment.
Sekilas bangunan ini identik dengan kelenteng.
Masih bisa menaklukkan Cita Arena atau enggak nih?
Ini jauh lebih bagus dari sebelumnya di Australia sekarang.
Skill ya, walaupun secara size kurang kurang besar ya kayak Lexi gitu sih.
Biaya listrik, listrik apa-apa gitu kan.
Apalagi pertandingan besok bukan pintu terakhir ya.
Main tuh cukup berbeda gitu dari Borneo. Tapi ya apa ya, ini baru 4 game. Menurut gue sih.
Dan meskipun akhirnya kalah, tapi kemudian di pertandingan keduanya mereka akhirnya bisa meraih kemenangan perdananya ya di musim ini setelah berapa kali kekalahan beruntun.
Cuma on fire semua tahun ini. Iya.
Oke, jadi jenis side job itu kan juga ada dua.
Iya, Tematik gengnya dari Koroki ya. Keren. Ya.
Nah, bagi yang gajinya baru, loh.
Karena memang saya sudah tidak di badan pengurus Pertiwi Victoria lagi.
Gita menambahkan, sebenarnya sajian Lebaran tidak mendatangkan penyakit.
Terima kasih Nana atas kesempatan ini.
Slotnya. Sampel-sampel built-in tuh udah ada loh. Iya. Udah. Atau
Dan juga Mbak Khoirunisa Agustyati, Direktur Eksekutif Perludem.
Apabila yang bersangkutan mengulangi hal serupa.
Iya, mungkin ya, mungkin dia sebenarnya dia pengen show off.
Sebagai asing. Jadi nanti PJ dengan 5 asingnya dan juga Prawira dengan 3 asingnya. Cuma nanti.
Walaupun ya ada beberapa.
Demikian yang disebut dalam pasal 69 ayat 1 Undang-Undang Ketenagakerjaan.
2 tahun lalunya gimana, tahun lalunya gimana kan kita udah lihat ya.
Sehingga ketika mereka ngelakuin IBL draft ini jadinya.
Gue harap mereka bisa terusin di ronde selanjutnya sih kayak gitu.
Terutama yang diimpor, salah satunya Remdesivir, Pak.
Disetujui oleh badan global, berlaku di seluruh dunia.
Nah, dalam posisi ini mereka punya kelompok subculture ya.
Seperti David, siswa SD usia 7 tahun 4 bulan yang baru lulus dari Taman Kanak-Kanak Banyuurip, Surabaya.
Mungkin tadi kalau dari gua Hang Tuah lawan SM.
Ini sempat mengatakan Bapak Sutrisno Iwanto akan ada 20% betul sekali penambahan jumlah wisatawan.
Ini tentunya akan bisa mempengaruhi pergerakan pasar modal domestik kita.
Di mana sih kelemahannya Pelita Jaya Jakarta gitu?
dan saat ini kita sudah berjalan ke jepang jadi kita masih ada wakil di jepang jadi kita masih ada wakil di jepang
Walaupun memang secara ofensif dia masih cukup kurang kalau menurut gue.
Di beberapa game sebelumnya.
Saya sangat sarankan Anda untuk melihat apakah Anda memiliki BPJS Kesehatan.
Joshua Otto ini kan secara tembakan juga gak jelek jelek amat gitu.
Tapi untuk jangka panjang karena dengan kita berinvestasi untuk jangka panjang dan risiko relatif tinggi ini.
Body dan rambut rasanya lengket.
Cuma kan tidak begitu besar, Pak, karena peruntukannya juga banyak.
Selaku daerah pantai, ya daerah pesisir.
Kita juga ada untungnya mendatangkan masyarakat dan kenal layanan kami, baik itu bis ataupun orang tadi.
Dan artinya bahwa pengawasan secara sosial.
Untuk mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Adalah sektor perbankan, infrastruktur, dan komoditi.
Pilihannya mana. Nah, untuk yang sudah direvitalisasi, dari dia drop off, kemudian masuk mencari tiket.
Kawasan lahan tidur berupa hutan dan persawahan yang awalnya tak membuahkan hasil.
Beserta tim masing-masing dapat diperkenalkan Bapak dan Ibu.
Iya. Tapi lu kalau klub bola lu jagoin siapa?
Kapolsek Kembangan Kompol Billy menyebut rekaman CCTV jadi barang bukti untuk menyeret para tersangka ke sel tahanan.
Si pemain asing ini sistem gue gini.
Pak Joko, kalau misalnya kita berbicara, kita sih pengennya pemerintah tuh kan mendorong masyarakat untuk menggunakan transportasi umum itu kan.
Dimensi lain yang saling tertindih dengan dimensi kita. Namun hingga peliputan ini dilakukan belum
Nah, kalau lu melihat player recommendation nih, Cen.
Terus kayak lama lama yaudah deh basket terus.
Tidak pala susah lah itu kalau di orang tua.
Tapi nggak terlalu besar biayanya kan.
Mereka harusnya juga mendapatkan rest yang cukup sih ya.
karena memang secara pace agak susah kalau mainin dio lawon dan coach ito gitu ya
Game 1 akan diistirahatkan terlebih dahulu.
Untuk menggunakan transportasi umum.
Nah, tapi ternyata itu juga bicara soal kemasan.
Jadi orang misalnya ya dalam konteks DBD.
Sehingga setidaknya bisa mendekati lah, memiliki intuisi seperti yang.
Oh, lu ada ngulangnya gara-gara pindah sekolah ya?
Dan ya ini untuk pertama kalinya lagi kita ada wakil setelah Aspak ya di tahun 1900.
Oke, tipsnya mengikuti peraturan, kita harus ada pemanasan di awal.
Dan ini perlu diketahui sih buat semua yang mau motobasket itu sebenarnya lebih gampang untuk kita nyari akses.
Apa saja evaluasi satu bulan pasca pengoperasian LRT Jabodebek?
Kecamatan Teras, Boyolali, Jawa Tengah.
Kita nambahnya jadi cadangannya sekarang 1.000 lebih tinggi daripada yang kita hitung.
Prawira. Enggak, kok Prawira kan tadi kita udah sepakat bilang udah pada jadi semua.
37. Ya kayak si Domantas Sabonis lah.
Ini pemain sih akan jadi.
Pelaku pembobol mobile banking dari BRI menggunakan layanan lupa password.
Yang sudah kita hadapi dan kita tahu cara menghadapinya.
Kejujuran pemerintah kepada masyarakat.
Salah satu kalau kita bicara sedikit aja.
Tidak boleh ada terlalu banyak turnover, terlalu banyak kesalahan.
Dan gue melihat dari ini ya, dari.
Polisi sampai sekarang belum melakukan olah TKP dengan alasan bahwa antrian kasus pencurian motor di wilayah Kemayoran sangat banyak.
Seorang Daniel Salamena memilih BPJ ya.
Kalau gue lihat sih mungkin Borneo di game pertama mungkin kita bisa tebak lah ya ketika mereka bertemu dengan Satria Muda Pertamina di laga away.
Yang marak peminat meskipun investasi ini tergolong high risk high return.
Mengingat program penghapusan kemiskinan ekstrim.
Menekan Satria Muda dari awal gitu.
Lesu mungkin menjadi satu kata yang tepat untuk menggambarkan situasi di Pasar Baru.
Dan emang di Teladan juga gue sempet nonton dia bareng Pras kan.
Bakalan ada setiap seminggu sekali pindah kota. Jadi.
Itu kesempatan sih sebenarnya untuk coach.
Apalagi sekarang coach yang baru kan nggak tahu gitu.
Dia cari celah untuk melegitimasi ekspor pasir laut ini.
Menit-menit akhir juga mereka masih berjuang gitu.
Langsung dicap sebagai investasi bodong.
Udah lama banget sih sebenarnya kita mau ngobrol sama Caca ya.
Vaksin merah putih rencananya akan diproduksi secara massal.
Bersama dengan pakar hukum tata negara Ferry Amsari.
Tapi untuk develop dia sih bagus. Iya.
Dan banyak hal-hal yang justru menimbulkan ketidakjelasan.
Kedalaman squad yang bisa dibilang.
Satu orang gitu kan kayak dia marking Dandung O'Neil. Ya itu kan.
Skuadnya Evos Thunder ini kan.
Mungkin agak sedikit susah ya Chen.
Oh, selama ini nelayan sudah melihat atau menyaksikan praktik itu ya?
Dengan catatan kita bisa bermain lepas dari apa ya.
Pelita Jaya akan bermain terlebih dahulu di Mongolia pada awal April nanti, sebelum nanti.
Ya, posko telah didirikan oleh petugas gabungan TNI Polri dan BPBD DKI Jakarta, tepat ada di depan gang masuk di mana lokasi kebakaran ini berada.
Menakuti partai politik tertentu karena ada ruang jadwal politik yang sangat dekat.
PJ ini secara persiapan nih boleh dibilang paling mateng.
Ya makanya gue harap Timo bisa cepat kembali.
Selamat malam Bang Tigor dan juga Mas Leo.
Jadi lem Virtus Bolonya untuk musim depan.
Kalau misalnya herd immunity belum tentu tercapai di bulan November.
Dan ya prediksi rising star atau yang.
Ya, termasuk menggunakan terminal dan pool itu berapa besar kita akan tahu.
Nyarinya sama orang-orang di sini juga.
Maksudnya hal yang paling harus diperhatiin lah gitu.
Yang sudah ada sejak 1980-an ini rasanya beda aja gitu ya.
Atau sebenarnya menurut Prof sendiri masih perlu
Apa jadi pertanyaan gua dan mungkin lo juga masih.
Awal-awal sih, Chen. Kayaknya the whole game selama Indonesia Cup dia kayaknya masih off banget ya Yuda. Tengah-tengah ya?
Tapi ngelihat gak adanya Acim terutama.
Kita salah satu macan Asia pada waktu itu.
Memasuki bulan Desember, pelaku pasar bersiap menjaring cuan dari fenomena window dressing.
Setelah dia dari Partizan memang ada sedikit perbedaan sih.
Tapi memang dari pemain asingnya ada Dior yang juga.
Saya kira akan menjadi evaluasi berikutnya.
Nah, itu adalah salah satu fenomena filter bubble dan teknologi yang dia perlu mendapat perhatian kita gitu.
Prawira harus bisa mencari backupnya sih.
Desmet dan dia akhirnya kan.
Sampai jumpa untuk melihat menu-menu kuliner ataupun juga tempat-tempat asik yang seru untuk dihabiskan di akhir pekan Anda.
Menunda pembacaan putusan atas terdakwa Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria.
Ya makanya kalau dari SM sih peran Dam Julian mungkin ada, cuma nggak akan.
Twitter itu engagementnya kita lihat tuh tidak begitu banyak.
Nah, apakah kami bisa mengecek skor SLIK?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi perlu wawasan-wawasan yang pemberitaan yang netral, yang terpercaya.
Sebagai pelatih yang bisa dibilang.
Sudah terlihat, tinggal menunggu kapan waktunya akan berdampak pada warga sekitar.
Jangan-jangan lo yang nanyain. Wah, enggak lah. Enggak.
Di beberapa pertandingan kan kelihatan banget tuh Hawk itu cenderung mengandalkan big man yang
Dan posisinya juga krusial point guard.
Soal kita.
Ternyata masih kalah juga lawan UII itu yang gue nggak tahu namanya.
I think market access for any country, business community is important. Whether it
Apalagi kalau bukan untuk makan bersama.
Satria Bengawan Solo yang notabene isinya adalah pemain-pemain yang banyak dikatakan itu satu tim underrated semua gitu.
Yang pertama single nomination, kita sendiri yang mendaftarkan.
Buat yang tahu-tahu aja.
Nah, tadinya mengapa Pak Edo ikut bergabung itu?
Lebih menggerakkan lagi nih sebagai bisnis.
Tidak ada harus menunggu seremonial dulu.
Semoga rookie rookie lainnya juga bisa dapat minute gitu.
Udah ada slotnya nih, udah dibuatin sama si Ezra. Enggak. Ada. Udah.
Kalau gue melihat ya dari masing-masing tim.
Di pintu keluar, yaitu kalau nggak salah pintu 10 ya atau pintu 12.
Seperti biasa, gue 5 menit sebelum.
Jaya lawan Bima Perkasa ini cenderung seimbang dari dua pertemuan regulernya. Di Sritex Solo, Pelita Jaya menang 75-71. Pada kala itu bintangnya Andakara Prastawa.
Jadi orang puasa harus tetap semangat.
Mereka itu hanya membelanjakan untuk public untuk menggunakan bertransportasi tiap bulan hanya 3%.
Di atas nggak 20 miliaran lah untuk semua ya yang sirkulasi daripada perekonomian baik lokal maupun ekspor.
Saya masuk Fakultas Ilmu Politik atau saya belajar hukum.
Kalau ngomongin masalah Prawira di 4 game ini.
Tapi secara persiapan tim, pemain asingnya tuh datang lebih awal.
Harusnya sih lebih ketat ya. Iya.
Kasih uang untuk DPW ini.
Pasir laut itu pasti sangat sangat rentan.
Saya lebih mensupport P3 pada waktu itu.
Karena kan hakim ketika memberikan pertimbangan tuh pasti
Bangunan itu dikelilingi oleh kaligrafi yang menunjukkan adalah nama-nama 99 nama Allah. Ya.
Saya juga ikut ya dalam rutinitas ini.
Andrews juga kemarin lagi lumayan sih. Lumayan.
Baru-baru ini seorang warga di Jakarta Barat bahkan mengaku rugi hingga 1 miliar rupiah.
Kah? Kayaknya lebih banyak yang lalu ya.
Sebenarnya Prof, apakah UUD sekarang nih udah sempurna?
Menurut lu apa sih yang lu tertarik dari basket?
Karena sangat melelahkan main film itu.
Ada sedikit adjustment juga dari.
Pihak penyelenggara sebuah konser musik wajib mempersiapkan keamanan acara sebaik mungkin.
Supaya bumi selamat, mestinya kenaikan suhu
Dan penghapusan kemiskinan ekstrim menjadi 0% pada tahun 2025.
30. Kalau gue lihat jadi mungkin ya Wenas bisa membayar kepercayaan itu.
Kami terus berpesan kepada investor untuk 3P.
Games namanya setuju nggak setuju.
Karena terminal itu kan harapan masyarakat khususnya daerah dalam mobilisasi kan.
Tapi yang ketakutan sebenarnya ideal memang itu.
Itu rata-rata tuh negara-negara maju.
Tapi semoga aja ini Anton Waters bisa diberikan adjustment-adjustment oleh coach.
Itu bisa siapa pun, bisa jadi.
Kan masa lu gak mungkin moto IBL terus dong.
Dr. Tuti menambahkan, komunikasi dengan hewan yang berlandaskan ilmu kedokteran.
Dan gue senang apa pemain lokalnya ini juga benar-benar apa ya, hampir sama sebenarnya ke PJ.
Even lu main sama Gus Nanta, even lu main sama Januar Kuntara di lapangan.
Semoga kita bisa tag nanti di jeda match week pertama dan match week kedua ya.
Cara mereka ngejaga si Swin waktu itu.
Bagaimana bisa mendorong cara bergerak itu tadi?
Bahwa ini pemain yang cukup energik juga sama kayak Michael Qualls.
Tetap udah biasa. Fenomena seperti itu terjadi di mana-mana ya.
Kesempatan yang mudah buat Satria Muda.
Nah, kali ini saya mau coba menikmati olahan yang sudah saya buat sendiri.
Gitu. Ya, itu mungkin pembahasan dari kita ya.
Melintasi kaki jembatan Suramadu, Pulau Gili Pandan, Gili Labak, Gili Iyang, Sepeken, dan Tabuhan.
Cuman kalau gue melihat.
Nah, UMKM ini juga salah satu yang terdampak.
Mungkin nggak tahun ini, tapi ini bisa jadi salah satu apa ya?
Lo diperiksa untuk scan tiketnya.
Lagi sparring, pas banget gue lagi jagain dia kan.
Namun sebelum kita memulai percakapan, kita akan melihat terlebih dahulu cuplikan pernyataan dari Wakil Ketua KPK Alexander Marwata.
Nanti kalau ketemu gini gini kan sama pelatihnya, eh sini.
Langsung tidak langsung akan berdampak kepada mereka.
Rumah-rumah yang terdampak seberapa banyak?
Itu pada awal itu kan memang sepeda motor aja tidak boleh lewat, Pak.
Setelah pandemi melandai. Karena kebutuhan konsumen berubah-ubah seiring tren yang berkembang, meskipun.
Pak, tapi kalau misalnya melihat lonjakan kasus yang terus menerus terjadi.
Dan kemarin keterangan dari PUPR ini kejadian 100 tahunan.
Karena ada plus minusnya di masing-masing ini.
Belanja ke pasar, belinya makanan.
Dan yang ketiga, pasal 354 yang mengatur soal penghinaan kepada sejumlah lembaga negara.
Contohnya seperti ini ya, mereka nggak punya Anthony Bean tapi punya Jaquari.
Mungkin Prastawa, Reza hanya bisa membantu aja.
Dari mulai terminalnya, kemudian sampai dengan turunannya itu tadi ya.
Ini berasal dari PAM Kalimalang di Buaran.
Overseas gitu mungkin di luar negeri kah gitu?
Nah, pertanyaan saya, memang kalau beras dibagikan dari Menteri Sosial,
Nonton di beberapa kota gitu.
Nggak begitu dengar kabar ketika mereka sparring.
Kita tambah di Nagreg 3.000 dan di Pasar Rumput 6.000 jadi 9.
Anda melihatnya seperti apa? Apakah ada keraguan di sini?
Lebih bagus di IPA banyak kan?
Menjadi orang Indonesia. Jadi ketika orang sampai Monas, orang berkata saya harus belajar jadi orang Indonesia begitu.
Tapi dengan squad yang begitu dalam.
Money politics yang dilakukan oleh presiden dan dua menteri ya.
Sementara itu, Bupati Jombang yang mendatangi rumah duka pada Selasa siang membantah.
Jadi ternyata pikiran-pikiran seperti itu bukan hanya di antara sesama partai Islam.
Boleh. Dan dari pemerintah juga.
Nah, ini kalau misalkan ada sisa tidak terjual, Ibu taruh di kulkas?
Menikmati sayur asem ini menjadi akhir perjalanan saya.
Kita jangan selalu berburuk sangka pada hal-hal yang terjadi pada SEL sendiri.
Lu sebagai salah satu fotografer yang sedang merintis dunia di dunia basket.
Tadi Mbak mengatakan memang harus lebih detail.
Saya tidak akan membahas untuk mendapatkan pekerjaan.
Pelita Jaya, Dewa United Banten.
Karena sering diminta majikannya untuk mengantar bakpia ke Taman Sari.
Ia juga mempertanyakan statement Menko Polhukam Mahfud MD yang seakan tak melihat sisi substansi dan partisipasi publik.
Dari target awal 480 unit per tahun, mereka mampu menjual hingga 500 unit selama 2020.
Karena kalianlah yang akan menentukan masa depan Indonesia.
Dan artinya bahwa kekerasan itu telah terinstitusionalisasi ya dalam masyarakat kita.
Babak utamanya Liga Champion Asia.
Karena istana begitu ya.
Kalau secara resmi mengatakan ke partai politik, Partai Nasdem, maka itu kan harusnya resmi ke bendahara.
Mungkin di tahun depan, mungkin nggak tahun ini, tapi ini bisa bisa jadi salah satu apa ya? Salah satu pemain-pemain.
Dan dia ngebuktiin juga ketika melawan tim-tim yang bukan.
Karena kalau kita lihat tiga olahraga yang memang bisa membantu meningkatkan tinggi badan anak selain renang, basket, trampolin menjadi salah satunya dengan low impact.
Saya sudah kemarin 3 bulan lalu saya ke sana.
Mungkin tidak mayoritas juga.
Tentunya akan yang paling merasakan itu ya karyawan itu gitu kan.
Tentu kan memang dengan anggaran, Pak.
Apalagi kalau kita ngomongin pengalaman di final ya.
Gue cukup berekspektasi untuk Hengki Lakai bisa lebih step up sih di game-game berikutnya.
Kalau di community gue tuh lebih ke arah kita menghindari yang kayak gitu-gitu ya.

Kalau nggak salah ada kita punya rekan ya, seorang wartawan senior.
Nah, ini kemudian menjadi PR-nya sekarang pasca putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Jadi sebelumnya memang terjadi krisis air ya di Rusun Marunda ini.
Menurut gue sih salah satu contender terkuat untuk Rising Star.
Iya, kemarin terakhir Daniel Wenas kan 50.
Salah satu pemain asing yang cukup energik.
Lalu bagaimana mensiasati keuangan rumah tangga?
Kalau Althof ya kita tahu jelas dia shooter ya.
Terima kasih sekali lagi sudah hadir bersama kami.
Jangan saja hanya melihat dari aspek revenue-nya atau pendapatan omsetnya, tapi
Maksudnya kalau misalnya kita ngeliat ke sana kan di situ doang kayaknya. Nggak, tapi
Lo fans JAT atau enggak? Kalau fans JAT bakal langsung.
Sekarang kita pengen nanya nanya juga nih.
Apa perilaku-perilaku anak di dalam sekolah atau di luar sekolah itu.
Lu kalau mau cari barang thrifting pasti larinya ke Senen.
Di Euroleague itu baru dua kali mereka juara.
Inilah mereka memilah sampah. Ada dua mesin press untuk.
Dibutuhkan penanganan yang lebih terukur.
Belum lagi kalau Anda perhatikan ya, khusus untuk wilayah Jawa Tengah ya.

Kalau misalkan dukung tim yang punya basket dan bolanya tuh bagus kayak gitu.
Cuma levelnya sih jauh sama Joseph ya.
Dan ternyata secara kebugaran.
Itu sih mungkin kalau gue ngelihatnya Pasifik ya.
Penguatan pemilu kita instrumennya nggak hanya ambang batas parlemen gitu ya.
Yaitu agar cuti hamil atau cuti melahirkan itu diperpanjang dan juga cuti orang tua.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk dia bermain di liga.
Yang bernama Wak Dolah yang bersama warga di Pulau Sabang secara tegas dan kompak menolak kedatangan para pengungsi Rohingya.
Pas ini sih levelnya sih ya gue harapnya Dava sih sebenarnya, cuman Dava.
Misalnya BLT 3 bulan secara berturut-turut akan dibagikan juga bulan depan ya.
Secara filosofi mungkin nggak terlalu jauh ya sama Bumi Borneo sekarang gitu.
Kan memang banyak orang Filipina juga yang mau main basket di sana.
Mereka cuma makan satu hari yang makanannya punya nutrisi yang baik.
Itu yang sebenarnya agak mengejutkan.
Kelompok Australian Diabetes in Pregnancy Society juga.
Salah satunya mungkin Anthony Erga di tim lain nih.
Berhasil mewakili Kebumen untuk maju dalam lomba inovasi teknologi tingkat nasional.
Dan keris itu sudah diakui oleh dunia sebagai warisan budaya dunia.
Bahkan tertinggi di game tersebut.
Jadi udah nggak ada alasan lagi buat kita semua ya masyarakat.
Kalau tidak ya mungkin dia bisa dia merger.
Misalnya dari Pulau Jawa di sini ada soto Betawi.
Kaosnya kan pakai Raffi Ahmad jeans kan.
Dan kondisinya oke lah. Ini bekas bekas bekas gue dapat aja waktu itu. Terus di salah satu.
Kan gitu. Masih orang ini bukan lagi.
So far sih gue nggak ada melihat chance ya. Ya, tapi ya.
yang berbeda kondisi sosial dan ekonominya.
Ya gue harap sih tim-tim itu bisa membina pemain-pemain lokalnya yang muda-muda terutama dengan bagus gitu di apa namanya klub-klub mereka gitu.
Itu Calvin juga bisa jadi salah satu kandidat sih menurut gue karena.
Dari Abu ya. Tapi kalau membahas.
Terus di dalam juga rajin rebound gitu.
Dijajakan prasmanan, makanan akan dipilih oleh pelanggan dan langsung digoreng.
Gitu. Biasanya kan selalu di Jakarta.
Kemudian kereta api jarak jauhnya dipindah ke Manggarai.
Cuma ya memang kalau ngelihat di game ketiga.
Beberapa geser-geser yang kurang enak lah.
Melalui jastip memberikan kepuasan tersendiri bagi konsumen. Produk bermerek yang dibeli dari
Bagi terpidana kasus terorisme.
Apabila kita sudah melakukan investasi terhadap kualitas.
Maksud gue nggak asal lah mereka terapin program student athlete.
Dalam tanda kutipnya jualannya lebih banyak.
Kalau misalnya dua juga dia bakal nambah duit.
Dia harus bersaing dengan beberapa point guard yang lebih tinggi.
Pembuluh darahnya itu udah sulit sekali gitu.
ke atas tuh semuanya harus nyambung.
Menyuruh pembantu presiden suruh korupsi.
Nah, masalahnya yang tim-tim cuma setahun, pindah lagi, pindah lagi, pindah lagi.
Pemain lokal dari Satria Muda punya.
Padahal secara potensi menurut gue memang kayaknya bagus nih anak. Oke.
Established pada tahun 1997, saat ini sudah ada lebih dari 14.000 anggota seluruh dunia.
Bisa ada game-game sampai overtime lagi, bisa mewujudkan tim-tim besar lagi dari Bima Perkasa karena sangat seru.
Dari Bali United, Raja Wali Medan, ada Martha Hang Tuah tadi juga lo bilang sama Borneo Hornbills.
Kepada rakyat menjelang pemilu 14 Februari 2024.
Itu urusannya ribet kayaknya. Iya. Yang
Dan kalau sebelumnya Malachi Richardson kan bukan pemain yang ball hook ya.
Sandi kayak gak nemuin touchnya juga.
Akan ada perubahan apa budgeting dari tim. Tapi di sisi lain ada juga perubahan.
Ketua Bidang Program Asosiasi Promotor Musik Indonesia Dewi Gontha menjelaskan.
Kecuali Coach Meldy punya role sendiri buat Esa.
Pastikan kondisi balita dalam keadaan sehat agar kuat melakukan perjalanan jauh.
Oke, jadi kenapa ini terjadi?
Gue gak tau lu perhatiin juga apa enggak.
Maksudnya oh ya perannya just a shooter gitu. Maksudnya nggak sebanyak Daniel.
Jadi tidak heran ya setiap tahun kita akan menangani dampak dari bencana.
Jadi bisa dibayangkan kalau satu daerah pemilihan itu kursinya ada 10.
Ya kan tadi waktu itu kan gue bilang kan obatnya Borneo itu cuma satu, cuma menang.
Ya, ada salah satu brand yang menurut gua.
Tidak pernah mendapatkan ruang dan tempat.
Ya belum diumumin juga ya, Chen. Belum diumumin juga ya per hari ini ya.
Banyak, jadi ya semoga semua aman-aman aja ya. Nggak ada PPKM lagi, semoga nggak ada kayak gitu. Chan, Chan, tapi.
Ini pemain NBA itu menurut gua sih alumni NBA ya.
Ya itu lo harus melakukan hal yang lebih baik lagi lah.
Ini kemarin kalau gue ngobrol sama Adrian.
Secara ketemu pemain pemain asing pun udah banyak gitu.
Iya, kalau udah paling tinggi, udah pasti dah center dah itu.
Namun tetap saja tentu mencapai.
Seperti buah-buahan, sisa-sisa makanan, sayuran juga mereka makan.
Apakah ini diakui oleh Kementerian Hukum dan HAM tidak berjalan sistemnya, Pak, SOP-nya?
Tapi di sisi lain dengan harga yang sama.
Awal abad ke-20 pernah juga diusulkan agar stasiun Gambir itu dibuat melayang dari mulai Gondangdia sampai ke Juanda itu dibuat melayang.
Dari Transmart Cilandak juga hari ini melaksanakan sentra vaksin yang bekerjasama dengan Marinir Cilandak dan Puskesmas Kecamatan Pasar Minggu.
Termasuk nih kita harus memilih olahan makanan yang bersih, higienis gitu ya.
Terdapat deretan penjual buah-buahan.
Saya yakin itu bagian dari ini ya, kita ya Bu ya.
Sebetulnya Cicadas tak melulu soal kriminalitas.
Fenomena window dressing memang menjadi salah satu momentum baik di penghujung tahun.
Keceng bisa jadi sebuah.
Sudah bisa mulai merasakan adanya perubahan dari kondisi-kondisi tersebut.
Masuk dan keluar dari tempat ini.
Seolah-olah ya beliau harus mendukung Pak Ganjar.
Dengan mengelola gaya hidup sesuai dengan kemampuan.
Polisi itu sangat terbantu dalam.
Dia bisa terdegradasi terlebih dahulu.
Saya juga sudah berusaha.
Atau alat kampanye pemilu ya.
Sejauh mana mereka bisa ngasih apa ya namanya, perbedaan untuk timnya gitu.
Memang di antara tiga yang banyak banyak komunikasi dengan Pak Prabowo sebenarnya.
Tapi kan kayaknya dia punya waktu yang cukup.
Itu adalah penanganan di hilirnya, gejalanya gitu.
Proses pembakaran dilakukan dalam sebuah tungku besar yang bisa menampung ratusan pot dalam satu kali pembakaran.
Sama rumor-rumor kayak gitu kayaknya dari 2 tahun lalu ya, Cen.
Sekali lagi PJ ini kekurangannya hanya di
Maksudnya yang tiba-tiba dari 40 tiba-tiba ke 80 gitu.
Waktu itu masih nomor 1 player 3x3 di Indonesia kan.
Di mana-mana kejadian, gedung mall pun bisa kejadian ya, mall karena listrik ya, mall yang gede pernah kebakaran ya.
Sutton dan Deshaun Wiggins nih siapa pun yang main bisa berkontribusi dengan baik gitu. Sedangkan di Bima Perkasa
Jadi teman-teman semoga bisa menikmatinya gitu ya.
Semua ini ia raih dengan ketekunan, kerja keras, dan terus berinovasi.
Di putaran 2 dengan KG, dan di situ kita bisa melihat bagaimana dalam tiga game yang telah.
Kayaknya enak es kuwut deh.
BPBD, jadi Badan Penanggulangan Bencana Alam ya.
Dan tadi pertandingan yang tadi kita saksikan barusan ya, Prawira harus menelan kekalahan menyakitkan lah ya bisa dibilang ya.
Cukup berharga dan ketika dibawa ke tim tuh pasti berimpact sih.
Tapi ya itulah, kalau dari gue sih itu sih.
Dan itu akan terbangun untuk kepercayaan masyarakat kepada pemerintah lagi.
Dan calon wakil presiden dari PDI Perjuangan dan beserta dengan partai pendukung lainnya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Karena mereka selaku regulatornya yang menetapkan tarif tersebut.
Sebelum pemberian antibiotik, tim medis akan melakukan pemeriksaan kultur darah.
Minimal gue udah lihat dulu nih pemain-pemain utamanya.
Jadi kalau kita bisa lihat ke dalam nih, salah satu ruang kelas yang sedang dibersihkan atau dipulihkan.
Meskipun tadi dari Partai Garuda tampaknya malu-malu ya.
Itu gimana? Via chat semua atau gimana? Via chat semua?
Menurut Kapolsek Tambora, Kompol Putra Pratama, tersangka yang sudah 11 kali mencuri di Jakarta Barat dan Jakarta Timur ini
Belum lagi diverifikasi faktual administratif.
Terus dia ikut nih asuransi kesehatan sekarang.
Tadi nih mau masuk mobil dia sondol duluan.
Lagi ini tim bisa menjadi kejutan juga seperti Virtus Bolonya dengan apa yang mereka lakukan.
Kalau secara regional bisa, Cen?
Tapi ya tolong akurasinya aja gitu.
Dulu kan semuanya dilakukan di Monas.
Pasti adanya itunya yang ngurusnya, kita kan nggak tahu siapa.
Buat sampai kuliah juga udah dari basket aja.
Jadi kalau dihitung GNP per kapita.
Karena ya dua pemain ini sangat berdampak positif ya bagi PJ di semifinal kemarin.
Palestina tak kunjung mereda. Perang yang satu, Ukraina, belum jelas berakhirnya kapan.
Terutama bagi mereka yang terpaksa meninggalkan rumah dan tinggal di pengungsian.
Jadi mungkin fast responnya adalah mengganti asing dan tiga pemain yang didatangkan cukup banget menurut gue ya menjawab hal itu ya.
Tadi kan ada ketakutan-ketakutan kita juga.
Tapi hanya sampai di A, kemudian dia mendapatkan untuk AKDP ataupun angkot ataupun angkutan pedesaannya dia masih manual.
Ini dia inai. Inai ini disebut juga populernya daun pacar ya.
Ini kan tentunya menurut gue tuh sangat amat membuat PJ menjadi title contender utama gitu.
Gimana caranya manage dia aja karena kan.
Kalau PJ enggak sih ya mungkin ya kalau gue dari PJ.
Yang bilang herd immunity tercapai di November 2021 itu umumnya wartawan.
Oke, jadi itu semua harus saling terintegrasi dan juga tersinergi dengan baik ya Pak ya.
Prosesi pemotongan konde diakhiri dengan mandi balimo.
Angelina Sondakh dinilai telah memenuhi persyaratan administratif dan substantif untuk melaksanakan program cuti menjelang bebas.
Dia menunjukkan juga kalau gue bukan six man yang abal-abal.
Bahkan wasit sebetulnya bisa berargumen selain posisi Sananta yang lebih di belakang garis pertahanan.
Desas-desusnya licin dan lain-lain.
Bukannya gak mau, bukannya merendahkan Arif ya, cuma.
Untuk meningkatkan nilai tambah di dalam negeri.
Baik, terima kasih sekali perbincangan yang sangat menarik Pak pagi hari ini.
Momentumnya lupa gue apa yang berbalik gitu.
Bapak mengatakan bahwa Presiden memberikan perhatian khusus.
Dan ini salah satu ya pegangan gue di Daniel Salamena ini karena beberapa kali nih.
Jordan U yang kayaknya bakal dapat menit bermain yang.
Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Nah, kemudian kalau kita berbicara kembali terkait dengan trainset yang ada.
Saat hendak dieksekusi, pemerintah membatalkan hukuman tersebut.
Sejak 5 Juli lalu terdapat aduan warga mengenai kucing-kucing yang mati di wilayah RT 12 RW 05.
Tidak adanya Pandu dengan adanya Firdan di lapangan ya.
Ya, gue juga berharap sih harusnya ini bukan Satya Wacana bukan jadi cuman batu loncatan doang sih.
Dia kan jateng tuh sama si Julius juga.
Sempet nonton highlightnya mereka di musim lalu beberapa gitu.
Terus ya sekolah-sekolah yang sebenarnya nggak memprioritaskan sport sebagai ujung tombak gitu ya.
Inilah proses akhir pembuatan sambal doer.
Dan bebas dari rasa takut serta mengendalikan populasinya.
Yang satu lagi juga baru diperkenalkan.
Dan satu lagi ya mungkin ya derby ini ya.
Di kasta tertinggi di Eropa gitu.
Nanti pokoknya tinggal subscribe-nya di web kita ya.
Dia top score kan ya musim lalu ya?
Jadi trigger buat tim lain juga sih kayaknya.
Mengingat ancaman COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Atau langkah defensif dalam pertahanan diri Partai Nasdem seperti apa? Ya, kalau
Segera menjadi prioritas gitu ya untuk melakukan revisi undang-undang pemilu.
Mungkin untuk mengawali obrolan ini mungkin ini ya.
Gue harap mereka bisa punya mindset, punya tujuan yang lebih jauh lagi.
Aduh, kenapa lu nggak tembak sih gitu. Posisi-posisi kosong kayak gitu. Ada satu momen tuh kemarin kan kebetulan gue yang ngebawain pertandingan.
Seberapa besar mereka tuh merespons.
Kepilih itu kayaknya ini basket.
Ini kan jadi apa ya, tenaga baru untuk yang notabene-nya itu membawa apa ya namanya?
Kami ajak Anda berbincang dengan Ketua Indonesia Cyber Security Forum, Ardi Suteja.
Karena memang harus hati-hati ya.
Mereka memasukkan nama Marcus Bolden dan Abraham Damar Grahita gitu.

Terus kalau dia nggak kosong dia coba penetrasi dia floater gitu ya. Iya.
Nah, sementara KPK sendiri bilang mengatakan beberapa miliar.
Mengolah aneka hidangan kepala hewan memang butuh keterampilan dalam meracik agar sajian bisa terasa nikmat.
Kontraknya yang tahun ini tuh dilempar ke.
Kalau kemudian presiden itu menjalankan kekuasaannya ya.
Dan ya konsistensi dari dia harusnya bisa.
Tapi di bagian atas itu terlihat memang bukan orang orang Dewa United gitu.
Evaluasinya kita selalu dari mulai gerakan demi gerakan.
Terus minggu lalunya juga kalah di.
Ketiga ini kita akan bahas tentang pemain lokal. Pemain lokal. Yang mungkin akan menjadi atau mencuri spotlight.
Dan perlu menjadi perhatian khusus oleh para praktisi pendidikan atau pada kebijakan-kebijakan yang ada dalam pendidikan.
Mbak Disa, yang cukup menarik adalah ini dikatakan bahwa tidak ditemukan.
Bubur, bubur putih, bubur grendul, mutiara, ketan hitam, sagu.
Gue harap dia bisa jadi salah satu yang dicoba untuk timnas berikutnya sih.
Di tengah kelangkaan vaksin di dunia saat ini,
Cuman emang dari gue ngeliat dia dari Aspak sih emang bagus.
Soalnya pas gue dengerin wawancaranya ternyata dia pengen tahu.
Tolbert kan Brandon selalu attack the basket ya. Mungkin di overtime tadi gua nyangka juga.
Mereka bisa memilih saham yang sering kali mengalami tren positif tiap akhir tahun.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Bapak Iman Rahman selaku Direktur Utama Bursa Efek Indonesia.
McDaniels. Nah, ini mungkin.
Satu lagi trik gimana ini bisnis saya bisa maju itu, kita selalu mengangkat bawahan kita to a level that mereka senang.
Kita juga jangan memberikan ekspektasi terlalu tinggi kepada tim ini.
Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dan mereka tidak tahu gitu beberapa hal yang.
Kan secara tipe kan sama sebenarnya Papen dan Daniel tuh.
Ini kita udah lama nggak datang ke Semarang.
Selain TNI Polri, latihan bersama ini juga diikuti pemilik anjing gembala Jerman dari kalangan masyarakat umum.
Tentunya Mbak Nana juga sudah tahu kita mengusung siapa gitu, Partai Garuda mendukung siapa.
Kekerasan ini artinya menjadi cerminan untuk menyelesaikan masalah.
Gue harapnya tahun ini dia lebih wise lagi.
Ya gue bisa lihat Otto nih akan jadi pemain yang juga punya peran yang akan sulit digantikan.
Terkadang kita kan untuk membeli sesuatu itu kan.
Mungkin gak sih di 2024 nanti nih?
Steve Taylor yang harusnya secara sizing bermain di dalam.
Dan itu meningkatkan nilai jual dari data yang dijual itu.
Rasa cinta terhadap Indonesia itu tersalurkan secara produktif dan positif.
Nilainya kebetulan bisa ditransfer.
Si Bilal tuh sempet gak main di game ketiga tuh.
Iya, Dani Ray itu, Dani Ray main bagus banget.
Selanjutnya diceritakan pula tentang kehidupan berumah tangga yang dilambangkan dengan tari lagu duo.
Kita hitung naik jadi 1.200 ton per hari.
Dan dapat kembali diakses oleh masyarakat.
Pada beban penyelenggaranya tinggi.
Memang ya dengan cara dia.
Komisi Pemberantasan Korupsi terkait dengan aliran dana ke Partai Nasdem.
Nah, kalau di game Prawira lawan SM ini.
Itu yang membuat sekarang banyak pemain lokal mungkin yang belum dapet tim.
Dan di reservoir ini juga memiliki dua pompa air yang akan menyalurkan air dari bak penampungan ini.
Atau para kandidat ini penyenang hewan misalnya.
Padahal kalau ada Spencer dan Sterling masih ada mungkin nggak sampai game ketiga sih.
Beliau juga bisa menjadi link menghubungkan para asatis di luar.
Itu mereka juga bikin acara-acara.
Tadinya kan kita belum ketemu hype-nya kali ya.
Secara skill, secara pengalaman.
Dan ya gue rasa sih ya memang susah sih buat apa ya.
Dan Wicak yang secara sizing mungkin kecil banget.
Dan lebih resikonya lagi, kalau kita lihat data dari OJK,
Dari kami yang hadir adalah Sekretaris Menko PMK, Pak Andi Megantara.
Cukup mengkhawatirkan. Itu berarti.
Yang menurut gue akan sangat menarik melihat dia main di IBL.
Kelamaan gue nontonin itu iklan pertama panjang gue.
Saya kan juga orang dari sana, bapaknya juga orang dari Patuk.
Dan kemudian ke reservoir komunal Marunda ini.
Bagaimana yang mungkin kita melihat dulunya Reza.
Dikirim lagi ke Indonesian Patriots.
Kalau misalkan mereka mau bersaing lebih lagi.
Produk hiasan ini umumnya lebih disukai pasar luar negeri.
Tradisi ini merupakan lambang ikatan perkawinan antara anak daro dan marapule.
Mereka selalu bisa compete di sampai akhir, tapi sayangnya masalah close the game ini masih menghantui mereka gitu. Kayak kemarin lawan apa ya, kebetulan gue yang bawain tuh.
Mengingat boleh jadi satu terkait dengan jumlah nasabah, kemudian juga karakteristik dari perbankannya sendiri, segmen.
Pak Joko, kalau tadi Pak Tony kan sampaikan ya prioritasnya sebenarnya ke Pemda dulu ya Pak ya, baru habis itu swasta.
Yang mungkin teman-teman udah pada lihat selama permainan PJ sampai pertandingan kelima.
Kalau mereka bisa ngikutin dengan pemain asingnya ya bagus, tapi ya pasti ada aja pemain lokal yang kayak ya gue jadi nggak dapet menit bermain.
Untuk siapa yang hari ini ngambil makanan dan menyediakan makanan tersebut ke teman-temannya.
Oke dokter, mungkin ini pertanyaan pertama langsung million dollar question ya.
Sambo katakan kalau sampai terjadi apa-apa.
Untuk per hari kita menyediakan 400 dosis per hari selama 2 hari ya Mbak.
Perjalanan ratusan tembolak beak yang dibawa warga berakhir di lapangan ini.
Itu pendapat kita aja ya. Jadi teman-teman.
Semuanya di Garuda ini sudah memiliki perannya.
Kita lihat kebutuhan makanannya, cairannya gitu.
Nah, salah satu upaya untuk memperkuat sistem presidensil adalah
Selain baju kucing, banyak juga permintaan meliputi perlengkapan kucing.
Dan itu memang sudah diatur oleh peraturan yang sudah ada di dalam industri perbankan.
Ikutan tuh semua gitu untuk ini.
Sekarang ini pop ini kalau kita lihat betapa harga tiket ini bikin war banget.
Siapa yang memastikan bahwa uang itu alirannya seolah olah ke partai politik secara resmi?
Rata-rata rumah tangga miskin di Indonesia.
Tiga fotografer, Koroki, Kahari, sama Karya.
Dan kami masih akan melanjutkan obrolan ini bersama dengan
Dan so far yang gue pernah moto.
Mungkin ada yang belum berlangganan dengan newsletter dan podcast kita di YouTube.
Boleh. Menurut gue Prawira memang apa ya? Walaupun sedikit terpleset ketika melawan Hong Kong Eastern.
Maka kita juga memberikan target di level 1.100 untuk PTPP.
Shooting yang tajam juga yang selalu diandelin sama dia.
Sampah diangkut dengan menggunakan 5 armada pengangkut bertenaga kuda dan 10 dengan kendaraan roda 3.
Warganet sudah riuh duluan nih dengan Bjorka.
Ada anak presiden yang dalam waktu 2 hari sudah menjadi ketua partai.
Karena ini sudah termasuk tua, jadi ini sudah harus dievaluasi.
Dan itu bisa dilihat di beberapa pertandingan mereka cukup bisa ngasih apa ya, ngasih warna gitu di permainan dari Satya Wacana.
Kekuatan juga untuk Satria Muda.
Ya kan Transjakarta lah, tapi untuk lokal kawasan.
Skill set kan gak perlu bagus bagus amat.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
Ya sebenarnya gue pengen ini sih ngasih saran ke Hang Tua.
Yang kayaknya sebentar lagi akan bergabung bersama Pelita Jaya.
Mumpung masih ada waktu sebelum mudiknya ini dilengkapi.
Terlibat pertikaian bukanlah partner dagang utama Indonesia, namun konflik.
Korban Arief mengaku ia tidak melapor ke polisi.
Tiga sih. Gue tadi Finlandia.
Dewa terlalu luas soalnya kan Banten ya, ngomongnya Banten gitu.
Topik 4 tim yang.
Olimpia Milan akan memberikan warna.
Melakukan revisi ini kita ingin waktunya lebih panjang gitu ya.
Platform apa sih yang kita pakai sebaiknya?
Untuk kemudian bisa memasak makanan makanan yang enak.
Itu namanya All Star kan lebih ke pertandingan hiburan untuk fans. Hmm.
PJ secara kualitas pemain asing lebih baik ya.
Kayak misalkan lu di latihan tuh harus keras kayak gini, harus berani sama kakak kelas. Nah, itu dalam artian masa di latihan aja gue udah berani sama kakak kelas, masa sama orang lain, masa gue nggak berani sih, kayak gitu.
Gak tahu ya, itu menurut gue sih dibayar ya oleh Dewa United ya.
Akulturasi budaya di dalam masjid ini begitu kental terasa.
Untuk ditonton menurut gue.
Ada Dame, ada Bram, ada siapa yang pemain.
Nah, kalau lu ada saran gak sih, Yon?
Pasangan asal Bandung, Andang Maulana dan Mirzayanti Marhamah,
Karena dengan tinggi badan segitu kita dengan zone defense aja.
Kita tahu Prawira punya senjata di offense.
Nah, menurut kalian nih, seberapa berdampakkah kejadian-kejadian yang boleh dibilang nih di luar prediksi kita nih?
Jadi saya tanggap aja, lebih baik kita mencegah gitu loh.
Masih di right track tapi memang masih belum konsisten ya.
Kita mempersiapkan 75 ribu bed. Pada saat sebelum Lebaran, siap-siap ini naik.
Kita harapkan masyarakat akan semakin kritis lagi.
Kita akan membedahnya bersama dengan Ferry Asmari, pakar hukum tata negara Universitas Andalas.
Baik, saya bisa mendengar suara Mbak dengan jelas begitu.
Gue ngeliat Kanada beberapa kali mungkin ya.
Olahraganya jadi kayak lo perlu pendekatan lebih sih.
Adalah melalui program perlindungan sosial.
Ya, soal permintaan maaf.
Teman sama teman bentrok, salah paham atau.
Lalu bagaimana bisa mendapatkan side job tadi untuk stabilisasi pengeluaran yang rutin?
Menumbuhkan sektor manufaktur, lalu juga mendorong ekonomi hijau.
Juga akan main di hari ketiga di Mongolia gitu. Itu jadwalnya mungkin bisa lihat di Halo Basket ya. Ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Bahkan dalam catatan kami itu ketika Prabowo mengundang Cipung.
Lapangan enak maksudnya kalau lapangan. Sih yang keren sih kalau gue lihat ya.
Nah, berarti ada persoalan lain gitu, ada sumber lain.
Children that they have any problems. I mean, most.
Terus juga ya itu juga ada faktor juga yang dikenal dengan.
Saya izin mengutip ada Sekjen Gerindra Ahmad Muzani yang mengatakan memang perlu dinaikkan.
Nanti untuk anak yang udah lebih usianya mungkin naik beda lagi gitu.
Kayak kemarin kan terjadi itu 2022. Benar.
Tapi kalau kamu belajar politik, kamu nggak ngerti hukum.
Kadang-kadang nggak kenal, tahu-tahu disatukan dalam grup yang belum kenal semua.
Tujuannya tuh bukannya untuk oh kita latah atau kita ikut-ikut.
Dan kemudian tidak bisa lepas dari tekanan.
Cuma bagusnya ya tadi gue bilang ya.
Terus dia bilang, tahun depan itu bakal jadi tahun lu.
Tapi ya kita lihat nanti di.
Itu artinya mulai dari titik nol mereka harus menguasai huruf, kata, kalimat, belajar menulis, dan membaca.
Di Jakarta aja ya.
Sebenarnya karena di sini udah ada lama ya, Kak ya.
Kebutuhan untuk dapat berbicara.
Pasar ini sudah dikenal sejak zaman kolonial Belanda sebagai Pasar Payuk.
Tapi kembali lagi, ini memang harus semua pihak ikut berperan.
Juga giat mencari tambahan penghasilan dengan menjadi perantara jual beli barang.
Yang cukup penasaran tuh gue Satya Wacana sebenarnya.
Pemain asing baru, pemain asing baru. Boleh.
Nah, kalau wisata sendiri tidak masuk kebetulan dalam kategori tersebut.
Terutama jika sedang berada di rest area.
Hal yang mungkin gue sedikit pengen bahas ya.
Putra-putri bangsa yang terpilih mewakili 34 provinsi di Indonesia ini.
Pada diktum ketiga angka 1 huruf B.
Nilai itulah yang dilanjutkan oleh keturunan mereka hingga hari ini.
Bapak kalau tidak, tentukan saja beberapa anggota yang sudah beken itu terus bilang, "Ayo kamu pindah ke sana, coba."
Bukan bus yang memang diperuntukkan untuk bus pariwisata untuk mengangkut penumpang.
Proses pembuatannya cukup sederhana.
Tentang pencegahan kekerasan pada satu.
Nggak ada anomali, biasa-biasa aja.
Atau ya Divita Pratama kalau secara posisi ya.
Sekarang namanya Gor Sumber Waras, tapi.
Jadi ini fanbase nya sama sama juga gitu.
Arief justru berharap unggahan rekaman CCTV bisa membuat si pelaku cepat tertangkap.
Pasti langsung manggil Hans atau Indra untuk gantiin Vildan gitu.
Coba tak tanya dulu ya pemirsa.
Bahwa bantuan sudah direncanakan untuk daerah tersebut.
Ganjar juga meminta semua daerah di Jawa Tengah melakukan persiapan menghadapi potensi.
Cukup solid sih, apalagi di bukan 12 pemain ya.
Di tahun 2020 mereka di cancel karena ada COVID-19, 2021 dan 2022.
Sekaligus tidak sesuai dengan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Beda banget gitu, makanya ya we'll see lah.
Mereka punya big man yang oke juga so far. Ya mereka butuh seseorang yang bisa memecah.
Meningkatin di defense-nya karena kita.
Dalam hal keputusan yang mendesak.
Terus nyambung sampai FIBA Asia. Jadi kan kita.
Udah lama banget seleksinya pas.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
Kompor, pakaian-pakaian juga sebagian besar sangat rusak.
Mulai dari putusan MK, kemudian juga Projo gitu ya mendukung Mas Gibran. Menurut Mbak Puan sendiri, apakah emang Jokowi masih akan mendukung Pak Ganjar Pranowo? Kapan tidak ya?
Dan perlu diingat juga ya, Muhammad Saroni kan.
Jadi Bima Perkasa sistemnya bisa lebih jalan lah.
Ya, gue harapnya dia juga lepas dari pressure seorang defender gitu ya. Yang.
Rans sebagai company gitu.
Kadang-kadang nanti mereka datang.
Baik, terkait dengan data dan juga pencapaian.
Nah, mungkin Bjorka ini bagian menjual bisa jadi ya.
Nah, ini yang biasanya dulu digunakan seseorang ataupun perusahaan ya.
Mereka menamai diri sebagai animal communicator.
Bayu mengikuti vaksinasi anak di Puskesmas Mojowarno.
Dalam zonasi yang sudah ditentukan di.
Menteri Lingkungan Hidup mengatakan.
Dan nggak ada juga Teh Baby yang udah lama banget bisa dibilang di Satria Muda. Muda, betul.
Dan satu lagi yang menurut gue cukup penting juga buat Pelita Jaya adalah sosok Reggie Mononimbar yang waktu itu sempat.
Walaupun ya sebenarnya ya visi mereka ya harusnya, misi mereka harusnya ya menang di setiap game Borneo.
Iya, sekarang kan daerah pemilihannya untuk DPR RI ya, itu 3 sampai 10.
Menurut gue ini chance buat mereka ya, karena kita tahu semua Prawira.
Namun sayangnya yang datang ke sana adalah masyarakat pinggiran.
Padahal mereka dulu mendapat ilmu dan keahlian secara turun-temurun dari keluarga atau perajin sebelumnya.
Hari pertama kami laksanakan teori di ruangan.
Jadi ini yang buat saya lagi-lagi ini adalah penggunaan power ya.
Maka kemungkinan besar akan ada kerugian yang cukup besar ditanggung dari bisnis bilateral ini.
Oke, dok, terakhir ini vitamin, makanan, minuman apa yang paling baik untuk menangkal risiko-risiko berkurangnya kemampuan
Wenda Wijaya yang tentunya jadi coaching staff kan. Jadinya.
Anies menegaskan perubahan kembali UU KPK ini bertujuan untuk mengembalikan institusi anti rasuah tersebut agar lebih kuat dalam memberantas korupsi. Pasangan calon presiden dan calon wakil presiden tahun 2024. Untuk itu kami mengundang Bapak Ibu
Karena India kejadian seperti itu, kemudian mereka tidak mengizinkan ekspor.
Kalau memang KPK betul betul menemukan aliran dana.
Mungkin di Hang Tuah musim kemarin kan.
Interaksi di sosial media, terus di YouTube pun.
Tapi masih dibilang itu data nggak penting.
Setiap hari pukul 7 pagi hingga 12 siang.
Harus bisa diakali dan ditutupi dengan cepat oleh coach Ito.
Dan dapat bermain di liga. Oke.
Tempat yang memiliki luas 5 hektar ini memiliki konsep taman bunga yang dipadukan dengan berbagai spot foto.
Gitu ya. Jadi ini kalau menurut gue pribadi menjadi PR tersendiri ya untuk Rans Basket.
Beberapa hal misalnya yang tidak pernah yang sulit sekali untuk mendapatkan konsensus dalam pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu.
Lu melawan dengan tim yang.
Jadi berapa banyak sih sebenarnya waktu yang kita pakai untuk bekerja?
Cantik sekali ya. Nah, daripada saya beli baju mahal-mahal terus cuman kepake satu atau dua
Dan pemain asing ini membuat Calvin ini secara peran lebih jelas lagi.
Gue ngeliat ada salah satu vokalis yang menurut gue nih, wah ini orang ini gue banget nih, kayaknya harus gue ini.
Ibu Menlu bantu, akhirnya kita rilis.
Cuman ya kayak gue melihatnya dari segi defense sih Rans udah cukup ini ya, cukup berbenah gitu.
Dalam waktu dekat bisa kita prediksi mungkin, Bu Zelda, kira-kira kapan pembatasan untuk para wisatawan asing termasuk Indonesia?
Selama 2 jam, pengunjung bebas deh seru-seruan bermain di sini.
Jenderal Perhubungan Darat ini melakukan reformasi pelayanan angkutan massal.
Iyalah, sekarang internet juga udah makin.
Jadi di saat momen-momen krusial tuh bingung gitu.
Daniel Wenas dan juga.
Nah, dengan pulihnya Amaldin Dragol.
Jadi kita agak patah hati sebetulnya ya, karena ternyata bukan liburan tapi kunjungan.
Ini ada orang-orang yang mungkin menggunakan.
Makanya kenapa tadi Vincent ngomongin sama kayak gue.
Karena akan sangat bergantung dari berapa jumlah daerah pemilihannya untuk pemilu 2029 nanti.
Gitu kan dia di tahun ini.
Tapi dengan kita mencatat ya berbagai peristiwa-peristiwa seperti ini ya, mudah-mudahan ya.
Selesai tebak-tebakan siapa Big Mouse ya, sekarang yang jadi trending topik ramai dengan tebak-tebakan siapa Bjorka.
Menurut gue sih punya impact besar lah ya jeda yang cukup lama ini ke masing-masing tim. Sangat.
Kalau kita di Halo Basket kita masukkan dia sebagai top performance of the day gitu.
Adanya formulasi angka tadi begitu ya.
Yang isinya tentunya ada tipat, ketupat dari beras.
Mereka memang tidak banyak mencetak gol, tapi mereka juga tidak banyak kebobolan.
Terus juga mungkin pemain-pemain kayak Rizky Agung Pranata juga datang.
Yang mengkritik cara pemerintah untuk menangani pandemi.
Dan ketika itulah pertama kali disampaikan keinginan kami-kami dari Gerakan Perempuan Berkebaya ini untuk mendaftarkan kebaya ke UNESCO dan adanya penetapan Hari Kebaya Nasional.
Bagaimana penggunaan media sosial yang cukup masif bisa membawa seorang Bongbong Marcos yang notabene punya masa lalu dari keluarga Marcos yang tidak baik berhasil memenangkan pemilu hanya melalui pendekatan media sosial.
Penetapan dan pelaksanaan kebijaksanaan kementerian dan lembaga.
Jadi istilahnya kalau boleh yang lebih sederhana lagi, kita menjadi food court.
Khususnya sejak munculnya varian Omikron.
Melihat banyaknya musibah akibat kerumunan, pelaksanaan konser kini harus semakin mempertebal segi keamanan.
Yang kita kesulitan adalah sampah basah sama sampah kering yang tidak bisa diorai kembali.
Nggak ada episode. Kali ini cukup spesial, Chen.
Ketika itu, mereka emosi dan marah kepada petugas lembaga pemasyarakatan.
Gue harap sih nggak ada yang cedera ya nantinya.
Jeda kompetisi itu bisa menambah kepercayaan diri mereka sebagai sebuah tim.
Di kawasan ini pada tahun 80-an.
Suku Indonesia yang ada di sini kan ada orang Sunda, orang Jawa, orang mana-mana dan sebagainya begitu.
Apa? Iya, Lia, awalnya.
Pelita Jaya itu masih memiliki
Dan secara lapangan sudah teruji untuk IBL musim ini gitu.
Walaupun sebenarnya masih agak ups and downs kalau gue ngeliat dari Rans.
Anda atau siapa pun yang ingin berlibur ke Gili Trawangan,
Pilihan terbaik setelah ngobrolin sama kakak aku kan.
Atas musibah yang terjadi di Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.
Tahun-tahun sebelumnya tuh menurut gue ya.
Memang Irak juga bisa mengalahkan Vietnam ya.
Kita mulai bicara dari lonjakan kasus ke fasilitas kesehatan. Ternyata masyarakat banyak sekali yang mengantri, Pak, untuk mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Terus baru lu yang diajak.
Tapi yang paling menarik tuh pada tahun
Uzbekistan kemarin atau harus ada yang diubah?
Pemuda Muslim itu underbouw-nya PSI pada waktu itu.
Imamnya siapa? Imamnya saya dengan hormat saya minta yang jadi imam sholat asar adalah Pak Freddy Budiman.
Yang besar sih yang harus dikerjakan oleh coach Ebos.
Cuman gak tau ya, mungkin ada yang cedera nanti atau apa.
Berbagai aktivitas bisa dilakukan di sini seperti bersuah foto, berkeliling telaga, bermain perahu karet, hingga camping.
Makanya nanti kalau milih, milih yang kira-kira menjadi.
Dan ya gue harap sih.
Saat ini perkembangannya telah menjalani uji praklinis tahap 2.
Penjara maksimal 15 hari, denda maksimal 100 ribu rupiah.
Walaupun ya sayang banget kalah.
Tapi jangan presiden itu menunjukkan satu pemihakan.
Dan tahu nggak sih kalau ikan teri nasi ini ternyata punya banyak manfaat loh.
Saya punya riset misalnya pada anak-anak muda khususnya yang dianggap prospek untuk pemilu.
Jadi ada dua tim Mongolia yang berpartisipasi juga di grup A dan grup B ini.
Foto lu kirimin ke gua itu yang pakai baju hitam kan jadi bener tuh badan tuh kayaknya tuh. Yang mana?
Kayak Yuda kemarin 5 steal ke Ius 3 kali gitu.
Dan sebetulnya kan nggak ada informasi yang baru juga kan.
Sehingga ada sejumlah hal yang berkaitan dengan pangan.
Temen SD, SMP, SMA kita.
Tapi ketika nanti lolos di grup.
Yang berarti bagi PJ, tapi secara defense.
I think what I noticed about this framework agreement is.
Oh iya, kalau misalkan kalian punya top 3 nih asing di Oh iya.
Anaknya ini memang gemar membaca sendari kecil.
Bagus tuh. Cocok banget sama sepatunya Ragil. Bagus sih orangnya.
Instastory ya di Abastok bahwa.
Ada yang sudah dikapalkan ternyata apa?
Dan bisa meningkatkan tadi produktivitas perekonomian kita.
Masjid di Angkatan Laut tinggal itu baik-baik.
Apakah gugatan ini memang diajukan
Nanti ada yang namanya federalisme itu kan.
Agar secara keseluruhan kita justru bisa lebih menikmati kawasan Monas itu sebagai kawasan jantungnya Jakarta.
Namun, acapkali keluarga muda tidak siap untuk menerima kehadiran anak dari perspektif keuangan seperti untuk biaya kelahiran.
Dan ketika KPK independen, maka menjaga independensi dan integritas oleh aparatur di KPK itu penting.
We also, of course, prioritize our region, and the United States certainly understands that.
Jadi memang personil dan over capacity.
Kemudian kalau kita lihat bus-bus yang terjadi kemarin itu adalah bus ternyata.
Yang kualitas dan jumlahnya banyak.
Pak, delegasikan kepada orang lain. Dan sebagainya.
Temponya Prawira sih. Padahal itu udah dapat banget momentumnya kalau gue lihat sih. Ya sama satu lagi.
Ini banyak bahasan yang ngacor-ngacor, gak apa-apa lah, kita baru tag lagi soalnya.
Tidak usah sampai masuk ICU. Gitu.
Tapi kalau ada Justin Brownlee, it's a good buat Pelita Jaya untuk compete di level ini ya. More.
Bahwa dia sebagai penyidik dianggap harusnya tahu mana yang harusnya dilakukan sesuai standar operasional prosedur.
Karena gue ngeliat juga dari Coach Dave bener-bener meramu timnya dengan bagus gitu. Gue ngeliat dari Hester.
Usaha pengasinan ikan miliknya tak selalu berjalan mulus.
Nah, kami berharap dengan kami menggugat pasal tersebut.
Dan juga nggak dibolehkan untuk berada di tempat tertutup, kayak banyak banget orangnya nggak boleh.
Gue ngobrol juga sama dia tuh di Liga Mahasiswa. Gue harapnya si Dava. Dava kan sebenarnya kecepatan juga ya.
Hanya untuk nonton parade MotoGP ini.
Personal sama Jamar yang selebrasi di depan bench mereka di depan.
CEO Induk Koperasi Usaha Rakyat Inkur Suroto mengatakan digitalisasi adalah sebuah keniscayaan.
Karena tidak ada yang pernah mengajari literasi digital pada masyarakat ya.
Fakta ini dibentuknya dalam bentuk sebuah forum ya, maksudnya untuk wadah kita berkomunikasi.
3 hari lalu saya sudah sampaikan tentang terkait isu ini.
Baik, untuk closing statement ke Kang Saan, Mbak Ninis, dan juga Pak Suko.
Selamat malam Mbak Rahmi, apa kabar?
Di sisi lain juga ini dulu tuh ada namanya pool.
Jadi bisa aja di koalisi besar itu muncul tiga pasangan.
Dan menarik untuk dilihat di musim selanjutnya.
Gimana untuk menakar kekuatan tim gua gitu.
Tapi kan nanti di tim cuma bisa ada 15. Tapi pas main yang tiganya itu 12, iya.
Tetapi kita harus melihat bahwa teknologi itu berperan penting terhadap persepsi seseorang.
Supaya pasal ini tidak terlalu jadi pasal karet beneran lah yang bisa ditarik ke mana-mana, yang
Ya saingannya berat-berat semua.
Yang juga tak pernah berubah adalah cara membuat isian kacang hijau untuk bakpia.
Karena di quarter 1 tuh bagus banget sih.
Dan di kalangan data breach itu mereka bisa mendapatkan sendiri datanya.
Membawa isu bonus demografi dengan negara
Momen di mana mereka sudah mulai melakukan pengaturan pengeluaran anggaran rumah tangga, Mbak.
Sebuah laporan baru tentang Gaza menyebutkan bahwa seluruh 2,3 juta penduduknya.
Masih sangat dibutuhkan menurut gue.
Andai nantinya memang betul kontraknya hanya 2 bulan.
Makanya mungkin yang bikin faktor utama yang bikin konten ini menarik adalah.
Jangan-jangan tidak ada satu partai pun yang lolos.
Tapi ya tiba-tiba ya Pak Harto yang maju lagi.
Orang IT, business analyst, dan juga career coach.
Ya menurut gue salah satu rekrutan PJ yang paling bagus ya Justin Brownlee sih.
Yang bermain cukup bagus sebenarnya musim lalu.
Beradaptasi dengan 5 on 5 lagi ya.
Soal ketersediaan oksigen di lapangan.
Dan sebenarnya pasti orang bertanya dong, siapa sih yang sebenarnya dicari?
Nah, sekarang dua hal ini sedang berproses.
Kalau lo gimana nih buat preview?
Dan Kevin Moses ya.
Bersama Finlandia. Dan itu terbukti.
Karena dianggap itu mengganggu Konings Plein gitu ya.
Kalau dari gue sih segitu aja, maksudnya secara permainan gue nggak ada sama sekali concern ya sama Pacific. Cepat atau lambat gue yakin sih mereka akan dapat kemenangan gitu.
Salah satu kelompok lain yang mengajukan penyelidikan adalah Aliansi Kesehatan Pedesaan Nasional.
Itu mereka larinya biasanya ke ini.
Sama juga. Saya masih Tapi suka motoin dia juga kan?
Damai yang berdamai.
Maksudnya mereka bisa sejauh itu.
Itu owner kami yang bikin. Saya pernah mempertanyakan itu.
Ajang untuk melakukan perundungan ya oleh senior pada junior.

Tapi saya bertemunya dengan community. Ya.
Tapi kalau misalnya kita berkaca pada apa yang terjadi di India, India membutuhkan waktu 52 hari, Pak, untuk melandaikan kasus positifnya.
Untuk memperkuat kesiapan mental kan perlu ada penghargaan.
Jelek mah pasti ada lah.
Untuk melakukan revitalisasi angkutan di daerah masing-masing.
Itu yang paket ya.
Menikmati waktu jelang berbuka puasa.
Ketika melawan Elijah Foster dan.
Menunggu atau enggak, saya pikir masih bisa dikompromikan hal menunggu itu. Toh juga di
Iya, langsung gue sambut aja ya, biasa pakai pantun.
Nah, Bukit mungkin ingin menambahkan itu, Buket?
Apa yang membuat kawasan ini memang dilakukan penebangan liar di sana?
Tapi minimal secara persiapan mereka akan lebih matang dibandingkan tim-tim yang mungkin pemain asingnya baru datang di mid Desember atau di akhir Desember.
Kalau hanya kita hanya mengejar hasil dari pendidikan itu tanpa
Dapat memicu iritasi sehingga menambah potensi keratosis pilaris pada kulit.
Ya tentunya arah angin dan yang mengalami musim panas.
Sekarang tidak hanya bisa nonton runway, orang-orang yang melakukan catwalk, para model.
Walaupun Rafael Struick bisa main, tapi lini pertahanan dari Guinea ini cukup bagus sejauh ini.
Pengennya kan makanan bukan hanya tetap hangat.
Nah, jadi melihat dari berapa banyak besaran daerah pemilihannya, jumlah kursinya.
Apalagi hustle dari Akeem Scott itu apa ya, jadi.
Sektor pariwisata, kita bicara mengenai sektor pariwisata.
Partai partai baru yang ikut pemilu.
Cuman ya susah juga kalau misalkan Vincent masuk gitu kan.
Politik itu penuh dengan kekerasan.
Nah, inilah lambangnya dari tari Kapulo Pinang atau tari payung ini.
Karena dengan size segitu bagus.
Minimal lu jadi role player dulu deh.
Itu pemilu tahun 1955 yang sangat fair, jujur dan adil.
Dari Pasifik itu nggak berubah banget.
Menjadi bahasa kita sehari-hari.
Ya saya sendiri akhirnya saya nggak mau pusing waktu itu.
Rajin olahraga itu minimal 3 kali seminggu dengan durasi minimal 30 menit sekali olahraga.
Nggak jelas juga pemerintah memberikan.
pemain asingnya lah.
Hingga kuantitas air tanahnya menurun.
Termasuk edukasi, dietary education, dan juga manajemen dari makan siang.
Ya, kita berharapnya mungkin kalimat lainnya adalah bagaimana terminal ini bisa fasilitasnya akan senyaman seperti bandara gitu ya Pak ya.
Kadang-kadang itu melihat dari sisi.
Kita berasal dari Jakarta, dari Surabaya, Semarang, dan masih ada lokal-lokal juga banyak sih.
Walaupun benihnya juga itu kita bisa melihat ya benihnya itu pada tahun 1976 ketika Bang Ali itu mulai bicara tentang Jabodetabek.
Kadang kalau mau ngupload enak gak enak sih.
Egy, Witan Sulaiman tuh 2000 semua.
Jadi kesulitan ekonomi karena menyempitnya ruang hidup masyarakat.
Yang suka kuliner pedas, yuk merapat.
Di sini kesempatan saya omong, masih banyak rekan-rekan kita yang belum dapat.
Kenapa sangat menonjol di Borneo ya.
Jason ini tipe-tipe pemain yang dribble sekali tembak.
Paling eksplosif ya di dua scrimmage game itu ya.
Nggak ada, Ji. Ini gue juga banyak skip sebenarnya kan. Ini makanya gue ada catatan.
Ya kan, which is ya itu good buat IBL dan buat.
Mungkin ya kalau di lawan Arab sih memang semuanya pastinya meng-highlight di quarter 3 sih.
Dia udah bagus, cuman dia di scrimmage.
Bagaimana dia bisa jadi orang yang paling semangat buat maju.
Puncak klasemen bareng Widianta Putra Teja di NSH.
Kami berharap bahwa kami anak-anak muda memiliki keterwakilan.
Perlu kami sampaikan yang mulia, pada Maret 2020.
Tapi pemain gedenya Cameron Redley.
Ya males juga sih mungkin si Kostoro gitu ngasih.
Posisinya posisi dua jadinya.
Dan itu kita menggunakan risk management yang ketat.
Menurut gua cuma kita nggak tahu.
Bukan banget lah menurut gue.
Gue yakin sih udah. Itu kan kalau misalnya namanya Medi kan.
Kenapa mengasumsikan langsung bahwa aliran tersebut ke Partai Nasdem?
Selesai dalam waktu 2 bulan dengan sasaran 57 ribu anak.
Tentunya kita masih ingat di pertandingan pertama mereka bertemu dengan Hong Kong Eastern.
Dari negara kepada masyarakat ya.
Dan hal itu juga dikatakan oleh Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta, bahwa ketika pagi tadi sudah ada 70.000 data yang masuk, akun yang sudah
Sampai Senin 30 Oktober, Maria masih menunggu kejelasan kasusnya.
Karena dianggap lambat ketika.
Gitu sih. Itu sih gue plus minusnya sih kalau dari pemain asing ini.
45 cm lagi mah masih inilah.
Jadi tiap tahun kita mendapatkan lebih banyak hak yang dilindungi dan dipenuhi oleh pemerintah.
Ya udah tukar langsung jadi langsung bisa moto.

Menurut Anda, apakah ini adalah sesuatu yang mungkin untuk dilakukan?
Saya sarannya adalah gunakan fasilitas tersebut.
Saya baru 4 motornya udah lumayan nih keringetan.
Jadi pertama, jadi itu bokap gue ada kenalan di sana, itu bokap nyokapnya si Justin.
Susulan sempat mengungsi sementara ke tenda darurat. Kalau kemarin sehari itu hampir
Jadi itu apa ya, setiap orang yang masuk ke ibu kota itu menurut saya pas banget ada stasiun di situ kalau misalnya konsepnya dikaitkan dengan konsep Bung Karno tentang Monas.
Tapi karena tahun kemarin udah pandemi, jadi nggak bisa pulang.
Ada tambahan energi lagi nih untuk skuad PJ ini di putaran 2.
Jadi ada juga Indonesianya sih sebenarnya.
Banyak TikTokers yang ngebuat konten lebih ke nyindir-nyindir atau ngebuat ya kontennya.
So we really need government to find out what went wrong and.
Itu memang bukan hanya faktor thrifting.
Sehingga kita bisa melindungi anak balita ini.
Sekarang sudah agak menurun, tapi tetap di angka 490.
Terus kemudian juga gue mau highlight tadi juga Alvin Kurniawan yang saat ini dia tuh jadi pemain lokal terproduktif ketiga gitu.
Karena lemon itu bisa menetralkan.
Oke, dari formula 1% yang tadi Anda katakan di awal.
Yang digelar di Abdullah bin Khalifa Stadium Doha, Qatar kemarin.
Rumah Sakit Ambarawa yang mengalami kerusakan ringan. Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta
Tiba-tiba ada pemberontakan.
Sang penjual Basori sangat bangga dengan soto resep ayahnya.
Dan itu berarti jatuhnya pada bulan Juni ya.
Your Pongal and you can.
Cuma kalau lokal untuk asingnya sih.
Karena penasaran, saya pun mencobanya.
Sayang sayang modelan pemain kayak Franklin, Kiandio, Lakai, Randy, Mas Kahono.
Bang Rizal, terima kasih banyak. Kita harapkan mungkin nanti pengalihfungsian dan mungkin ada revitalisasi Stasiun Gambir ini tidak apa namanya meninggalkan sisi-sisi sejarah, nilai-nilai sejarah dari Stasiun Gambir ini begitu ya.
Kita ada 13 arena permainan di sini.
Dan tidak menghasilkan apa pun di masa depan untuk klubnya.
Tergantung kedisiplinan masyarakat berarti ya Pak ya.
Ini nyuci air sudah keluar dari kapan, Bu?
Itu sih kalau untuk Devon Van Ostrum ya mungkin menjadi orang yang terdepan lah untuk jadi MVP.
Itu biasanya selalu ada penyuluhan ya.
Gue rasa ya apa yang lo bilang tadi juga Arki juga merasakan gitu.
Ladang dan hutan juga jadi mudah terbakar.
Menanggapi hal tersebut, ahli hukum pidana Abdul Fikar Rahmat mengatakan.
Maka ya nggak nyambung.
Ya karena pemain-pemain itu udah telanjur ada kontrak.
Ada Dewa United, SM, PJ, dan Prawira.
Ditinggalkan pemain-pemain yang pergi gitu.
Kalau memang ada upaya defense, mestinya ada langkah hukum yang mumpuni dan tidak perlu juga disampaikan untuk saat ini.
Serta tokoh Gatot Kaca dan Superman.
Masa nggak mungkin kan? Nggak mungkin kita datang ke sana kita belum tahu nih.
Apakah kita memang mau menambah penghasilan lagi dengan memiliki side job.
Kemudian tahun 2020 ya ada bis namanya Trans Banjarbakula.
Bukan hanya BPJ, modelan PJ, SM, Prawira mungkin juga udah ngincer seorang si Daniel.
Ya jalanin aja lah, semoga lepas juga.
Kadang-kadang di luar batas-batas kewajaran.
Saya sudah meminta kepada jajaran untuk betul-betul objektif dalam soal ini.
Orang-orang dari beberapa latar belakang migran.
Kayaknya dia meluapkan emosinya setelah tahun lalu berarti ya.
Membutuhkan untuk dapat 50%.
Tidak disia-siakan para pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Kalau si Kartel kayak gitu. Iya. Itu sih tiga itu.
At least ke final ataupun ke semifinal.
Dari sekian banyak cara perokok mematikan rokok dan membuang puntungnya,
Langsung pakai tangan masuk ke dalam minyaknya.
Yang paling penting adalah menciptakan lingkungan yang terbaik, regulasi yang baik, yang merekognisi atau mengakui best practices.
Selamat pagi Mbak, selamat pagi semuanya.
Kenaikan harga, dan juga efisiensi.
Tadi salah satunya Pak Joko sampaikan tadi yang di Solo tadi Tirtonadi itu juga pemanfaatannya cukup bagus gitu ya.
Wb tuh gue liat gak ada cara cara itu tuh Cen.
Nah, itu yang akan kita kemudian rekomendasikan ini berarti butuh keturunannya.
Karena itu pentingnya ketika seorang ibu seperti Ibu Sairi sudah tua.
Agar mereka tidak mewarisi masalah yang sama atau bahkan lebih gawat dan fatal.
Di terakhir itu. Tapi ya gue rasa sih dia juga sadar.
Tentang hukum tata negara dalam keadaan darurat.
Soalnya di channel YouTube-nya Koroki udah diumumin juga kalau misalnya lu masuk Perbanas ya bro?
Tapi secara game plan kita nggak tahu deh.
Gue sebelum ke Amerika itu gue latihan sama Kak Riko.
Atau juga starting five-nya ini.
Nah itu hasil juga kan nggak terlalu bagus juga ya di Asian Games ya waktu itu ya?
Jadi diperberat oleh yang bahan-bahan tadi merusak skin barrier kulit kita.
Karena kan ada juga tuh klub yang tiba-tiba.
Ya, secara fundamental diyakini bahwa ekonomi kita akan baik begitu ya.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
Keempat, pasal 273 yang mengatur soal unjuk rasa dan demonstrasi di muka umum.
Nikon tuh terakhir gue liat Koben doang sih.
Ya, tentunya yang jelas kami melakukan perbaikan pada semua sisi.
Ya gue rasa sih masih hampir sama seperti beberapa season lalu.
Cukup protein, kalsium, dan vitamin D. Juga hindari alkohol dan rokok serta kafein.
Makanya gue juga pas ngeliat.
Punya energi yang besar ketika mereka berada di lapangan.
Yuda cukup konsisten di beberapa.
Substansi, yaitu kasus politik itu sendiri.
Gak memainkan banyak pemain intinya.
Menurut dosen pendidikan sejarah Universitas Pendidikan Indonesia, Wildan Insan Fauzi,
Terus gue aja kemarin dulu banget waktu itu pernah beli parka.
Kita tidak tahu apakah booster ini akan menjadi jawaban akhir.
Iya. Pelatih gue udah bilang, udah lu maksudnya apa ya?
Dan ini kan juga akan dilanjutkan pada bulan Juni mendatang ya.
Kalau ngomongin Satria Muda.
Bahwa perubahan-perubahan yang terjadi di iklim kita dan juga di lingkungan hidup kita.
Nah, bagaimana sejauh ini terkait dengan skema pembiayaan untuk terminal-terminal yang ada di daerah?

Tari Pulau Pinang itu gambaran dari kehidupan mereka setelah menikah.
Layanan telepon dan internet.
Hari ini di hari Kamis kita, eh sorry, hari Rabu berarti ya.
Ujang menjelaskan, jika Orde Baru melanggengkan kekuasaan dalam lingkup keluarga dan kroninya.
Hanya boleh satu pemain asing di lapang.
Menurut gue kenapa PJ memilih.
Kalau suhunya mencapai lebih dari 40 derajat Celcius.
Karena tahun ini diprediksi akan membuat kemarau di Indonesia.
Pada era kolonial, Cicadas merupakan gerbang menuju kawasan kota.
Untuk memastikan target tersebut terpenuhi.
Pokoknya pasar tradisional, pengembangan UMKM, Taman Cerdas.
Tapi hingga saat ini udah kurang lebih 99% sekolah.
Gue udah ngomong kemarin ketemu dia di Liga Mahasiswa udah gak usah main lagi.
Saat kita melihat, mendengar hingga merasakan suhu, memori kita langsung aktif.
Namun, digitalisasi juga memerlukan kesiapan modal dan perubahan pola pikir dari para anggotanya.
Lagi nonton Good Morning, bagaimana sih caranya membersihkan alat-alat dapur untuk bisa kinclong.
Selalu saya katakan sangat aneh sekali.
Dan juga salah satu pemohon gugatan batas usia capres-capres di bawah 40 tahun.
Masyarakat yang sudah mendaftar melalui aplikasi bisa menukar uang kertas baru pecahan 1.000 sampai Rp20.000.
Nah, kalau yang ini nih, ini tuh kuliner klasik.
Kalau terdampar tuh sengaja tidak ke sini dia mendarat ke Aceh.
Dia emang bagus gitu di 2 tahun lalu.
Kemudian juga ada campuran-campuran lainnya.
Di tim contender gitu. Nah, ini gue meragukannya.
Saya kira masih terlalu pagi untuk membicarakan.
Jadi para pendukungnya Anies itu dia paling tinggi untuk bicara melihat informasinya melalui media sosial.
Emang era kejayaan Barca udah kayak dulu lagi sih, Mas.
Maksudnya nggak usah ikut kualifikasi dari ronde dua.
Saat itu, Pulau Nusa Kambangan baru ada 4 penjara.
Itu ngantrinya kalau di tempat makan udah sampai parkiran kali ya.
Salah satunya bekerja sama dengan sebuah judul film Indonesia yang menghadirkan artisnya dalam meet and greet yang diselenggarakan di toko ini pada 2019 lalu.
Dan kami berterima kasih kepada semua warga masyarakat.
Dan kami akan terus memantau perkembangan dan juga hasil evaluasi LRT Jabodebek.
Mungkin coach Favarel juga melihat sebuah advantage gitu ada di Leicester kan.
Jadi kita nostalgia aja sekarang bagaimana kenangan dan perjalanan Stasiun Gambir selama ini dengan sejarawan.
Oke, nah ini kemudian bagaimana kalau kita melihat dari sisi keunggulan yang dimiliki oleh forex trading?
Tahun Kasran Tanjung menjadi produsen ikan asin.
Induk Inang kembali menaburkan beras ke kepala anak Daro.
Karena di dark web itu banyak sekali kan data-data bocor dan dijual belikan.
Interaksi orang-orang itu.
Dibayar ya itu bukan hal yang jelek gitu.
Prawira Ya. 2-0 ya. Prawira ya. Jadi ini gua mungkin rekap ya. Di pertemuan pertama itu di seri Bali waktu Boleh.
Itu biasanya sekolah akan telepon ke orang tua untuk konfirmasi.
Namanya sebenarnya tipe C lah kalau sekarang ini seperti itu.
Nah, effort-effort itu yang menurut gue lucu sih. Iya.
Jadi apa yang ada dalam argumentasi Mahkamah Konstitusi.
But series ini 2 game.
Tanya-tanya kok masukin si ini gitu ya.
Salah satunya adalah sebesar 175 miliar rupiah dari Kementerian PUPR untuk melakukan revitalisasi pembangunan infrastruktur terhadap 5 stadion di Indonesia.
Dan ya sekali lagi ini additional yang paling bagus lah.
Dan para yang Angnia yang bisa.
Namun tidak akan mengirimkan kapal perang setelah Amerika.
Itu menurut gue sih ini ya buat.
Cuma gue paham lah kalau gue jadi lu kan kalau ke Esa Unggul jauh ke Jakarta Barat, bener gak Prom?
Hari ini kita episode kedua di tahun 2022.
Wah, ini pemain dipilih sama tim ini kayaknya cocok nih. Lu.
Kalau kita melihat 52% adalah Gen Z dan milenial.
Ya ini kuncinya juga sebenarnya kuncinya game ini juga sebenarnya.
Gitu. Jadi ya it's a good pick, tapi ya harapan gue semoga dia speedy recovery lah untuk Tangerang Hawks.
Supaya jangan nanti masuk angin.
Di Kota Lama Semarang, genangan banjir masih terlihat di area jalan utama depan Gereja Blenduk dan Gedung Marba.
Red Star Belgrade ini bisa menjadi apa ya? Masih bisa menjadi pembeda seperti Virtus Bologna musim.
Tapi tetap ada seperti itu, Mbak?
Cuma ya harus dilihat lagi sih gimana penampilan fullnya Amir sih. Itu sih kalau gue.
Selama tahun 2023 sampai Desember 2023, IHSG mengalami fluktuasi secara bulanan.
Kemarin kan kalau ini bisa di apa.
Oke, lain halnya jika kemudian robot trading tersebut tidak terdaftar di bursa berjangka atau Bappebti.
Misalnya Kemenko PMK, Kemendikbud, Kemenkop, terus Kementerian Pariwisata, itu mereka dukung kita gitu.
Jadi sekarang strugglingnya adalah mencari tempatnya.
Gak terlalu banyak kasih opsi, tapi secara defense dia bisa memberikan.
Sayangnya, putra dari Kaswan tersebut tidak bisa diselamatkan.
Dan budaya pesisir Sibolga dengan mengajarkan murid-muridnya menari.
Wajan dengan diameter yang cukup besar, wajan besi.
Saja kita ke kantor PDIP melihat pernyataan dari Puan Maharani.
Namun kenyataannya, Gibran Rakabuming kini menjabat sebagai wali kota Solo.
Karena konflik politik yang terjadi pada waktu itu.
Kemudian sebagian kecil Kecamatan Gajah dan Kecamatan Mijen.
Kalau dia main di bawah pun oke gitu.
Kalau saya boleh sedikit cerita mengenai
Atau ada hal teknis non teknis lainnya.
Namun menurut aku Gen Z juga rawan depresi.
Terus juga gue liat Abraham Damagrahita juga main cuma 13 menit.
Maksudnya ya size sekarang harusnya doesn't matter sih.
Sudah tidak mungkin tidak akan galau lagi di terminal.
Sambil bersanding, dipandu induk inang, kedua mempelai makan olok-olok sambil bersenda gurau.
Pos yang ditinggalkan oleh Hester itu.
Nah, apakah dengan adanya revitalisasi ini menjadi titik terang gitu ya masyarakat yang selama ini mungkin enggan untuk menggunakan transportasi?
Karena gue juga melihat dari Prawira.
Nah, kalau kita menggunakan dari perspektif paradigma kesehatan,
NSA tuh rotasinya jadi lebih enak loh dengan kedatangan Mike Glover ya kalau gue lihat.
Tengah menjadi buah bibir warga Desa Nepen.
Dan memiliki pemain-pemain yang juga apa.
Ini yang salah satu juga harus dihindari oleh para investor.
Terus 1 jam dia ngajar mungkin earningnya saya nggak tahu ya.

Tapi Cen, ini ada dua statement menarik sih menurut gue.
Ini angker sepi, kayak kuburin aja.
Dia juga punya pemain asing Jerome sama Lee Brian Nash yang bisa main di perimeter.
Dia berarti pas lu udah mau lulus, sebelum lulus dia baru ada ya berarti?
Apalagi ancaman masalah akibat sampah puntung tidak bisa dianggap remeh.
Kita sudah identifikasi rumah sakit lapangan untuk 1.000 bed.
Karena itu urusan dari Mbak Tika ya, Indonesia Indikator.
Bagaimana umpamanya tambang-tambang itu izinnya dikeluarkan di kawasan hutan.
Bisa bermain as a lokal dihitungnya.
Curah hujan itu mungkin hanya salah satu faktor, Pak.
Ketika masuk ke IBL.
Tapi lebih dari itu adalah kita mendapatkan pilihan yang
Kebanyakan berkelahi, Ciliwung mah berkelahi.
Seri 1, 2, 3, 4, 5 itu nyambung.
Digitalisasi memang membuat pekerjaan lebih cepat dan efisien.
Karena ya konsistensi akan menjadi masalah Rajawali ya.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Senin siang.
Ya bener, gue juga kalau misalnya jadi Dion pertimbangannya itu.
Jadinya agak ya lebih cepat, harus pelan-pelan lah kita ngikutinnya gitu. Iya betul.
Gue juga merasakan di 3 game itu.
Kayak apa ya, flow-nya jalan banget gitu kan.
Ada sedikit ini apa ekspresi mau emosi dengan petugas waktu itu.
Apa saja yang terjadi dalam pemberantasan korupsi?
Kenapa akhirnya sekarang ada orang yang beberapa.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
Ada yang menggugat ke MK soal undang-undang pemilu karena banyak petugas KPPS yang bertumbangan, Pak Suko.
Lu dikasih kesempatan ya lu perform gitu.
Di sisi lain, penggunaan CCTV sebagai alat bukti diatur dalam Undang-Undang Nomor 11.
Ini data yang didapatkan dari Juara Raga Adidaya atau Juaraga.
Singkatnya seperti sepeda misalnya.
Tapi mereka sangat diperlukan oleh untuk apa dari Coach Ebos gitu.
Mbak Nana, termasuk Mas Gibran juga boleh.
Sabtu Minggu gitu. Nah, kalau Euroleague ini.
Gue sempet denger kalau nggak salah Jeremy.
Sambil mencari makanan untuk berbuka puasa yang halal tentunya.
Proses bisa memakan waktu lebih dari satu tahun.
Bangunan utama rumah ini tak pernah berubah sejak zaman dulu.
Fasilitas untuk rawat jalan, termasuk fasilitas untuk maternity atau apa namanya.
Buat FIBA World Cup juga oke, buat di NBA juga oke sih.
Jadi dua-duanya ganti kan pas lagi playoff itu kan kemarin ya.
Ya, kalau kita lihat secara historical atau historis, kinerja IHSG bergerak fluktuatif ya.
Nah, ini KIR ini idealnya dilakukan sebanyak 2 kali dalam 1 tahun.
Cuma kalau di Tangerang Hawks nih kebanyakan pemainnya tuh udah jelas role.
Hal ini membuat sebagian masyarakat mengalami krisis air bersih.
Orkestra penyerangan dari Ransimba. Waduh, ngeri banget.
Kalau sudah dikemas, kita pun kalau bisa nggak lama-lama.
Tembakan tiga angkanya juga nggak begitu bagus gitu.
Di mana waktu itu kita udah siapin tuh Jakarta, Bandung,
Lalu juga masih ada Ikram Fadil.
Kalau kita melihat ada keberlanjutan kebijakan ekonomi itu.
Dan itu jadi semacam apa ya?
Karena menolak kelompok yang merah begitu, karena itu warnanya hijau dan kuning di Mas.
Jadi barang-barang terendam 10 hari ya udah memang udah busuk, baunya udah hancur semua.
Dan ribuan orang mesti terdampak.
Gue mulai berpikir lah. Iya.
Pertama kali di Jogja yang masih menggunakan cara seperti ini.
Karena kan boleh dibilang kan pelatihnya baru.
Dan pada akhirnya earning dari side job itu jadi sepertinya kurang berarti.
Semoga bisa mencuri kemenangan di Jordan.
Itu selama reformasi dipinggirkan semua.
Nah, tadi lu juga bilang masih agak lumayan panjang perjalanan.
Seluruh partai pendukungnya memang bisa memiliki suara, mempertahankan suara.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
PJ gitu. Tapi memang permasalahannya.
Tapi dengan adanya perubahan di manajemen ini tentu kita perlu lihat lagi nih apakah kemudian perubahan yang didatangkan ini bisa memberikan kestabilan gitu.
Namun Hasan Makarim bertekad akan terus mendedikasikan hidup.
Pak, ini kita tadi udah sempat bikin question box.
Jadi anaknya pas basket.
Awalnya itu stasiun Gambir itu stasiun yang kecil sekali.
Karena kita kurang uji coba kan melawan tim-tim Eropa Timur ya.
Terus gunain baju yang nyaman aja.
Yaitu salah satu kelompok yang ikut mengajukan pengajuan. Looking after diabetes during pregnancy is really important.
Masih bersama saya Abu Christian dan juga Vincent Manahem.
Langsung ataupun tidak langsung kepada rakyatnya.
Ini kan Prof rekam jejaknya udah panjang banget ya.
Emang sudah ini ya udah cukup.
Jadi sifatnya mungkin hanya, bukan hanya, tapi sifatnya ada membahas hal-hal yang dianggap penting.
Sampai 24 Oktober, tragedi ini menewaskan 135 orang.
Ya, itu harus dikunci.
Antara Dewa United dan Prawira bakal lebih seru lagi sih.
Dan harapannya tambahan penghasilan ini menambah kesejahteraan kita.
Karena mahal murah itu kan tergantung pendapatan juga ya.
Atau itu ada dua yang berbeda, Mas, kalau di Jepang?
Kita akan bicara soal pembatasan hak itu karena memang.
Mengapa mungkin tidak semua daerah, tapi mungkin ada beberapa daerah gitu ya.
PDIP, Bu Mega mengumumkan Pak Ganjar sebagai calon.
Apa yang orang lain tahu untuk diterima dan disebarkan.
Dan agendanya sudah kembali kepada jadwal persidangan yang semula.
Kuda hitam berarti di luar big four bisa dong ya Chen ya?
Dan Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pasarnya itu, sehingga saya fokuskan untuk di awal dan sampai saat ini masih di baju pesta. 10.
Dia klaim juga perairan sekitar Natuna dan sebagainya.
Satu minggu sesuai dengan hari sekolah ya, 5 kali makan.
Masih menjaga bangunan yang didirikan untuk mengenang perjuangan sang ayah di masa lalu.
Kasih sayang, gitu, ceria gitu.
Memang sekali lagi mendesain tentang pemilu kita itu menjadi penting.
Lu berarti seneng yang simpel juga ya, Zra?
Terlalu banyak pergantiannya, jadi kurang kurang relevan lah gitu. Jadi yang pertemuan kedua terjadi.
Apalagi melihat Real Madrid kemarin tahun lalu juga udah juara gitu juara.
Tidak dihitung, jadi permainannya nggak maksimal.
Ji, mungkin dari tim-tim yang mungkin lu pengen highlight.
IBL ya di musim depan gitu.
Daniel Salamena ini. Karena beberapa kali nih peran Daniel nih menurut gue di lapangan saat Trans bermain tuh nggak ada yang bisa gantiin.
Karena ya gue nggak tahu juga ya, ini Barcelona ini krisisnya gue kira hanya di bola aja ya.
Jan misalnya, Jan main sama Mike Glover.
pemberian vitamin dan obat cacing gratis di kantor rt dua belas kepada kucing yang ada di wilayah rw lima suntar agung
Brand lokal juga ada beberapa gue beli gitu.
Jadi dia ngambil pemain baru tuh si Glenn Burst sama satu lagi siapa itu.
Padahal itu kan nanti kalau memang apa, ini bicara angkutan ya.
Dan untuk yang jadi pendampingnya misalkan.
Semoga nggak gusak gerusuk lagi, Dav ya.
Biar ada kemajuan, jadi nggak ada yang menganggur gitu loh.
Apakah dengan tidak adanya si Micic ini.
Sultan ini menurut gue kalau misalnya dia nggak terus mengembangkan potensinya.
Kalau Kesatria tuh itu case nya menurut gua. Iya.
MK mengingatkan bahwa selama ini angkanya tidak pernah.
Bahkan gue acungi jempol juga untuk seorang Pandu Wiguna ya.
Yang mengandung bahan hipoalergenik atau memicu alergi.
Ya sebenarnya sih kalau SNI melihat PP 26 tahun 2023 ini.
Artinya alasan keselamatan untuk menjadi pertimbangan bukan itu ya yang Anda lihat ya?
Ada Argus juga dan Benaya.
Gitu. Kalau di Prawira kayak gitu.
Yang bener-bener kainnya bener-bener expensive.
Tadi buat Satya Wacana Salatiga padahal.
Atau akan ya ada di Australia ini.
Itu dibagi 13 di kandang mereka.
Gue harap sih Brandis bisa bukan cuman jadi apa ya, bukan cuman jadi as a scorer tapi.
Ada yang simpang siur kemudian bahkan crossing gitu ya.
Namun setelah itu kembali lancar.
Perbedaannya saya rasa bukan masalah war tiketnya ya.
Itu nanti bakalan diisi sama.
Mungkin di Hang Tuah musim kemarin kan.
Ya, semua kendala yang sempat terjadi di awal pengoperasian itu.
Hingga terjadi penurunan kesadaran. Siapa namanya?
Buat ngebantu si Ransnya sih.
Ini sejauh ini menurut pengamatan Anda bagaimana, Mas Joshua?
Maksudnya ya gue mah opsi terakhir lah kalau udah tinggal 2 detik.
Kalau bagi partai politik tuh untung rugi mana yang menguntungkan buat mereka gitu ya, itulah yang mereka pilih.
Game gue gak tau itu game yang aneh ya, game di mana di low scoring game, permainannya keras tapi foulnya dikit.
Oke, Mas Gibran menyadari bahwa kalau misalnya Anda mencoret.
Yang penting dengan nomor 3 Pak Ganjar Prof Mahfud bekerja.
Terus ornamen-ornamennya juga bagus sih.
Tapi ternyata jumlah penduduk yang terpapar itu makin hari makin tinggi.
Di tubuhnya ini gimana nih?
Dan karena itu saya bisa mengatakan bahwa ini adalah bagian dari money politics ya.
Nah, botol kaca seperti ini dalam satu hari mereka bisa mengumpulkan 40 sampai 50 karung botol kaca seperti ini.
Dibanding Widianta Putra Teja.
Gue pernah liat Sule di ini, Bo. Di ini ada rekamannya cuy di YouTube.
At least kita ngelihat lawan Saudi Arabia tanpa Bram dan Bolden aja.
Sedikitnya 5 tim sukses calon legislatif mendaftarkan diri ke RSUD Taman Sari, Jakarta Barat.
Pemain Spanyol, terus ada.
Ya ada masalah-masalah sedikit lah.
Kenapa kok dugaan saya seperti itu?
Pembelian sajian kepala kambing utuh pun ternyata cukup banyak.
Debat perdana Cawapres yang digelar pada Jumat malam menjadi topik terpopuler di media sosial.
Nah, pemerintah pusat sejak 2017 memang sesuai dengan Undang-Undang Pemerintah Daerah tahun 2014 nomor 23 2014 itu mengambil alih dalam hal pengelolaan.
Yang terdiri atas terong, kacang, dan daun melinjo.
Ternyata nomor teleponnya nggak benar.
Kadang harus di backup dengan Kevin Moses.
Anak daro duduk basikek, ado apo di hatinyo?
Di tempat yang dingin, di rumah pembekuan mereka harus bayar sewa.
Di dua seri terakhir sebelum jeda.
Ini juga menjadi ancang-ancang bagi mereka.
Kalau gue sebenarnya gue pengen banget ngelihat.
Didaftarkan, 3 pemain yang berangkat asingnya ya, dan juga dua yang bermain di lapangan.
Bahkan wisata patung bawah laut ada di sini.
Adalah menggunakan pendekatan pengeluaran.
Banjir di Stasiun Tawang sendiri sudah pernah terjadi beberapa tahun lalu yang juga melumpuhkan aktivitas kereta api.
Karena kan sekarang levelnya Yuda pemain timnas gitu.
Berarti ya nama-nama baru mungkin bakal lebih.
Satu, misalnya mungkin untuk DP rumah terpaksa harus ditunda dulu.
Lu bayangin ya, pemain asing.
Tapi juga daerah pemilihannya.
Memeriksa apakah bus sudah ada perubahan sistem.
Jadi mungkin Pemda lihat, oh dua lantai dibangun besar.
Tak lebih dari 2 jam, Haris menuntaskan pemeriksaan.
Adalah korsleting listrik arus pendek.
Sedangkan sisanya ya Satya Wacana.
Rural communities, they're more likely to stay.
Jadi saya pertama kali ini tertarik untuk masuk.
Karena bakalan jadi blow out game.
Tapi secara kedalaman squad ini menurut gua.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Yusri Yunus menyebut insiden ini menimbulkan korban jiwa sebanyak 41 orang.
Dan pada Demi Cuan kali ini kami ingin mengajak Anda untuk melihat bagaimana narasumber kami membangun bisnisnya secara konvensional pada awalnya.
Banyak sekali aspek-aspek yang harus diperbaiki oleh tim gitu.
Nah, yang ini kemudian menjadi momentum agar segera dibahas oleh pembentuk undang-undang.
Betul. Ini intermezzo dulu, intermezzo ya. Ini teman-teman, gue sama Vincent nih, nggak tahu ya Vincent ngikutin atau enggak. Kalau gue pribadi.
Brandon Francis ini belum ada yang bisa nahan.
Dipersilakan dari Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan.
Akan seperti apa gitu nantinya. Tapi ya.
Si Borneo sama Amartha Hang Tuah sih.
Kita sudah menyediakan tanggap darurat, dana tanggap darurat.
Keleluasaan dia untuk beroperasi dari daerah atas tuh akan semakin banyak.
Kemudian Coach Steve melakukan beberapa adjustment.
Akan sangat salah satu grup.
Pas mau naik langsung ketemu.
Untuk setinggi dia ya maksud gue ya, pemain Indonesia lagi.
Bangunan masjid yang didominasi warna hijau tua ini menjadi media dakwah.
Calvin Yeremias ya, gue melihat.
Pertandingan terakhir, ya ini pemain yang bisa defense dan offense sama baiknya gitu. Apalagi di defense kita tahu semua.
Daerah yang tingkat upah rata-ratanya itu.
Tapi ngomong-ngomong, gue liat di foto lu kan lu ada di klub Fielders ya?
Widianta Putra Teja 19 poin gitu.
Tinjauan ini bertujuan untuk mengkaji dampak besar dari kegagalan jaringan dan bagaimana hal tersebut dapat dicegah agar tidak terjadi lagi.
Karena ketika mereka terlalu euforia, akhirnya mereka melihat peningkatan kasus.
Ya sisa sisa sedikit lah kemarin di second round gitu.
Satu, bahwa partai pengusung Gibran adalah partai yang mengajukan permohonan.
Gue ngeliat juga Bumi Borneo juga udah lumayan oke dari chemistry.
Pertanyaan pertama, statement pertama.
Kalau lu tadi ngomong satu pertandingan kita bisa ambil.
Mengapa KPK bisa langsung mengungkapkan ini ke publik?
Di Mahkamah Konstitusi ada dua jenis perkara yang belum pernah disidangkan.
Menunjukkan, wah, gue dengan outfit gue nih, gue harga sekian sekian. Sebenarnya gue tuh masih Heeh. thrifting hunter gitu loh, Pak. Jadi gue nggak perlu suatu hal. Ih, seru loh.
Dua dari lima pasal tersebut memunculkan opini.
Rans bukan yang dalam artian Rans Simbanya loh.
Sangat sulit dilakukan dan mahal.
Lalu kita lihat juga ya Brandon masih dengan tembakan-tembakan kelasnya masih oke lah.
Kebanyakan di pinggir kan maaf aja ya, lahannya milik kepala-kepala daerah itu tadi.
Dan Nigeria kembali dicoba untuk menjadi tuan rumah di tahun 1990.
Biaya kuliah tinggi menuai aksi protes dari para mahasiswa, tentunya juga menjadi keresahan bagi orang tua.
Tetapi memang kalau saya sih melihat itu adalah kemampuan seseorang untuk berkomunikasi dengan hewan dengan cara telepati itu butuh belajar ya.
Lapas lain artinya rentan juga Pak dengan bencana kebakaran seperti ini?
Karena kita tahu ya, baik Pak Airlangga Hartarto maupun Zulkifli Hasan ketika beliau berdua itu
Tumbuh sekitar 4 persenan ya dari yang prediksi tahun ini 5%.
Tapi kita udah tahu, cuma nggak enak aja untuk kita sebutin.
Siapa-siapa saja sih mungkin yang akan menjadi.
Gue nggak tahu fotografernya siapa, tapi kalau ngeliat foto hasil fotonya dari NBA gitu itu keren sih.
Kalau untuk APBD Kota Solo bisa dijelaskan?
Silakan Dika dengan laporan Anda.
Itu kita bisa nanti kalau kurang kita bisa ngambil ke yang lainnya.
Tirop ya otomatis yang main 5.
Itu merupakan beberapa stasiun yang memang cukup padat.
Kita udah dua kali bercanda gitu loh, Mas. Masih belum ada aja yang masuk nih kayaknya.
Ketika mereka bisa menjadi tugas.
Tapi ada beberapa terminal juga ada perbaikannya lah ya.
Itu mengindikasikan KPK sedang menarik narik kasus ini ke ruang politik praktis.
World Cup itu kan tanggal 25 Agustus.
Jadi kan seperti ini kan membuat Pak Jokowi ini jadi susah posisinya.
Bentuk keris Melayu juga memiliki banyak simbol spiritual selain nilai estetika.
Apa yang udah lo lakuin ketika di scrimmage gitu.
Dibawa ke mana squadnya sebenarnya.
Sesuai aturan dulu sampai punya lahan 5 hektar.
Kalau dengan kondisi Indonesia seperti saat ini ya, idealnya pada saat persiapan mau menikah sudah mulai menghitung biaya pendidikan.
Yang juga pekerja sekeras laki-laki itu yang mendapatkan gaji yang lebih tinggi.
Sesar Lembang merupakan sesar aktif yang memiliki potensi gempa maksimum mencapai magnitudo 6.
Kan kebanyakan pemain asing pada pulang dulu ya.
Jadi itu dulu ya, secara year on year di bulan April ini mengalami penurunan ya impor kita dari India.
Kalau lapangannya nggak memadai susah deh. Itu Amsyong.
Baik, baru saja kita menyaksikan pernyataan dari Wakil Ketua KPK terkait dengan dugaan aliran dana ke Partai Nasdem.
Ya, karena memang laki-laki tidak menstruasi kan, Bu?
Sejumlah karakter superhero ikut menjadi peserta vaksinasi anak.
Dalam artian matang tuh bukan dari secara squad segala, tapi.
Terus ada Mario Hezonja di Real Madrid. Gabriel Deck.
9.000, kemudian 20.
Dan akurasi tembakannya juga cukup baik. Dia punya free throw cukup baik.
Kan ada premiumnya atau ada tambahannya.
Yang kedua adalah dampak inflasi, di mana harga-harga tadi naik, itu akan menimbulkan efek berantai seperti.
Di seluruh lembaga pemasyarakatan di Pulau Nusa Kambangan.
Pak Alex menyampaikan ini sebagai informasi yang diduga.
Kadang-kadang kan orang menceritakan sejarah.
Nah, tapi uniknya di game kali ini belum ada seorang Andakara Prastawa yang kita tahu semua.
Tidak hanya di Indonesia, tapi negara lain.
Jadi seperti Anda katakan tadi.
Cuman ya gue melihat Abraham Damar Grahita yang tetap menjadi seorang kapten dan selalu punya peran.
Juga memberi klarifikasi secara resmi bahwa Pak SYL pernah.
Terutama bagi para pengguna mobile banking maupun telepon pintar, Pak.
Tapi saling serangnya sekarang lebih menarik, Mbak.
Ketika mereka di pertandingan jadi lebih banyak gitu.
Tapi harus dipastikan bahwa itu akan membuat pertahanan kita tetap kuat seperti biasanya.
Sebenarnya yang sedang dibangun saat ini gitu.
Apakah yang disampaikan ini secara substantif benar atau tidak gitu.
Hampir prediksi ke NSA gitu karena ya.
Ganti semua pakaian putih-putih, ya.
Dapet Cen. Kalau gue lihat ya, timingnya mungkin kadang kurang pas gitu ya si Vincent nih. Ya mungkin itu di FIBA.
Kalau misalkan musim penghujan kita ikannya pada rusak.
Memiliki tanggung jawab yang ganda untuk menghidupi dua hingga tiga generasi sekaligus. Dan ternyata
Kedalaman squad, pemain-pemain yang udah matang.
Coach Dev juga lebih sering melakukan rotasi di starter ya.
Berarti gamenya diperbanyak deh.
Ini mungkin yang perlu dihindari. Kita perlu sadar apa sih sebenarnya yang mau kita beli di sini.
Kali ini mudah-mudahan semakin bisa memotivasi dan mendorong masyarakat kita ya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Masih bisa berkembang gitu.
Nah, karena memang osteoporosis itu kan ada dua ya, primer dan sekunder.
Semoga bisa menutupi apa namanya bolongnya dari si Satria Bengawan Solo.
Trennya cukup positif ya, terus meningkat.
Dapetnya dari itu ya ininya ya.
Jadi mungkin mereka pada awalnya tidak menyadari kebakaran karena masih dalam keadaan tidur.
Pagi ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mendatangi kantor Dinas Pendidikan.
Kemudian juga Yugoslavia lebih kepada isu politik di tahun 1990.
Sama Kak Meldy sih katanya udah mulai dicicil.
Kenalannya aja masih pakai baju SMA.
Di detik-detik terakhir, cuma ya dua turnover beruntun di babak overtime itu benar-benar ngebunuh.
Belum hitung anak. Kalau hitung dengan anak 20,206 juta di.
Itu satu yang gue ngeliat. Dan satu lagi ya, dampak negatifnya mungkin pastinya ada pemain-pemain yang tadi yang seperti nggak dapet, bukan nggak dapet menit, malah nggak dapet tim gitu.
Banking juga karena saya nggak gaptek lah, jadi nggak berani. Ketua Pengurus Koperasi Simpan Pinjam Swadharma, Warsul Anwar mengakui
top 4 gitu. Tapi kalau ngelihat tren sekali lagi mereka cukup oke untuk jadi anggota top 4 lagi di
Apakah nanti pemerintah akan memberikan tarif promo lanjutan?
Juga beberapa dominasi di point offense and defense.
Nah, itu mesti kita putuskan nanti.
Nanti saya tanya, Mas Gibran mau nggak masuk ikut dalam tim pemenangan nasional Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
jadi pasing pasing sampai shot roll kehabis baru tembak
Bisa dibilang El Clasico gak nih sebenarnya nih?
Iya, ini juga kita lagi nunggu konfirmasi sih.
Kalau mau ke Pulau Sumatera, ada juga pempek Palembang.
Dan jutaan orang Indonesia saya pikir juga cukup optimis.
Pertama menurut saya memang stasiun Gambir ini kan ketika mulai diperbarui pada tahun 19.
Game ketiga ya seperti biasa, tadi gue udah bilang juga, yang menang di game sebelumnya pasti momentumnya dari mereka.
Ya, kemudian kita cari juga.
Sama. Coach Joko juga.
Kalau di PON gue liat dia PON Jabar ya yang pas juara ya, yang bareng Cio sama.
Alat bukti yang sah adalah keterangan saksi, ahli, surat, petunjuk, dan keterangan terdakwa.
Budi mengimbau untuk lebih melek finansial.
Oke, setuju atau nggak setuju ya? Gua duluan ya.
Ya, jadi di rumah melakukan terawih dari rumah, semuanya dilakukan di rumah.
Bima Perkasa bisa main sehebat itu sih.
Selama ini. Makanya dari itu kita butuh eskavator mini.
Thrilling, exciting, dan kita rasa kayak masuk ke dalam dunia parallel universe yang ya, kayak di video game banget itulah itu.
Jadi menurut gue secara kesiapan 11 tim kecuali 3 tim yang tadi gue sebutin tuh sudah cukup matang.
Adapun yang perlu menjadi perhatian bagi para penumpang adalah pastikan pada saat pemesanan tiket, nama dan identitas sudah sesuai untuk kebutuhan protokol keamanan dan asuransi perjalanan.
Episode selanjutnya di episode keempat.
Ditambah masalah lagi seperti itu ya.
Jadi scoring kredit kita berapa gitu.
Jokowi.
Kalau Satria Muda bisa.
Dari tata kelolanya, dari semua aspek lah yang kita bicara.
RT RW jangan dijadikan sebagai alat untuk mendukung investasi yang kemudian itu merusak lingkungan.
Terminal yang dekat dengan akses jalan tol itu hidup.
Mereka bisa memainkan permainan yang seperti itu.
Yang kuat, efektif, tapi konsisten.
Orang cuma diperingatkan tidak mengeluarkan pernyataan atau tindakan tertentu.
Nah, ini suatu pertumbuhan yang cukup baik, performanya menarik di 2022.
Penampilannya juga serem-serem gitu kan.
Ini suatu hal yang cukup baru dalam hal perkonseran gitu ya.
Abraham Damar Grahita sampai dengan
Gampang ya.
Kayak anak-anak muda ini nggak bisa step up lagi kayak game kemarin.
Di tier pertama ada Satria Muda Pertamina.
Rupiah. Didirikan pada akhir 2019, Flora Wisata Santerra de La Ponte menyuguhkan belasan
Dan di pertandingan ketiga ini ya Prawira dengan Yudanya.
Saat ini saya berada, yaitu di daerah Patuk yang terkenal dengan nama Bakpia Pathuk. Namun tahukah Anda bahwa Bakpia Pathuk bukan
Itu jadi satu momentum sih kalau gue lihat dari Hang Tuah ini.
Kalau sehari bisa ngerapin berapa motor, Bang?
Yang saya minta itu sehat, lancar perjalanan ya.
Itu akan menambahkan ilmunya si robot.
Ditonton gitu ya. Di pertandingan pertama ada Red Star Belgrade lawan LCDC Asvel, ini timnya Nando Dipulu. Lalu ada Maccabi Tel Aviv, tim asal
Nah, ini yang kemudian tadi ya kalau kita bicara efek ekor jas atau coattail effect.
Ya, tentunya semua orang juga punya pandangan yang sama ya.
Mungkin kalau dari gue tiga itu sih yang menjadi sorotan gue lah buat si rookie recommendation ini.
Mereka sebelumnya tinggal di kawasan Patuk, Kota Yogyakarta.

Yang menurut gue di 3 game itu.
Sekarang dengan pagi hari karena jarak tempuhnya lebih pendek.
Itu berjalan normal dan tidak ada masalah apa pun.
Mungkin apa sih Pak tantangan untuk bisa mewujudkan integrasi itu semua?
Kenapa mesti kok seolah-olah penyampaian Pak Alex ini tendensius ke partai kami?
Server yang sibuk kemudian mengalami gangguan. Tetapi gubernur sendiri sudah memastikan bahwa
Lancar, udah nggak ada yang kipi.
Yang pertama, tumbuk perlahan cabai domba.
Kenapa? Dia masih punya angkutan pedesaan.
Malah ya, itu kalau lu lihat umur, William Tinsley itu lebih muda dibanding David Samuels.
Dan tahun ini diperkirakan perubahan iklim sudah menaikkan suhu.
Tatkala beberapa pasal yang tadinya tak ada dalam KUHP lama ternyata muncul dalam.
Asingnya pakai satu di lapangan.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
Karena meski terus berkembang, para pembuat bakpia paham rezeki dari Tuhan tak pernah tertukar.
Nah, menurut kalian cukup berpengaruh gak nih?
Yogi Tujuliarto, Arief Tidiawan, Jakarta.
Tapi hari ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan akses sudah bisa kembali normal.
Tapi kita ini dulu dong, Chen. Happy birthday dulu buat Bastok ya. Apa nih? Udah 4 tahun nih.
Apalagi mereka gagal di dua season terakhir.
Ya bisa terjadi upset yang.
Ada keempat tim yang bakalan berjuang buat mendapatkan satu piala.
Waktu awal juga begitu.
Mereka harus bisa seenggaknya.
Untuk menjadi individu yang lebih berprestasi ke depannya.
Jelang seri kedua MotoGP 2022 di Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Bikin juga acara CFD berkebaya.
Bercanda, bikin orang ketawa tuh Widi tuh.
Ada kasus-kasus IPDN dulu ya.
Dan anak-anak. Konflik bersenjata yang kembali terjadi sejak 7 Oktober lalu menimbulkan
Weekend telah tiba, masyarakat Jakarta ini nggak jauh-jauh kalau penat ya wisatanya ke puncak.
Untuk bagaimana cara men-stop seorang Anthony Johnson sembari tidak boleh melepaskan gitu aja.
Dengan nomor rumah masing-masing nomor
Akankah dia akan langsung breakthrough ke tim utama atau harus nunggu dulu nih?
Apakah memang benar-benar hanya dua faktor itu saja atau memang sebenarnya dari pihak pengusaha dan dari sikap bisnis Indonesia sendiri bahwa
Sekarang selama 2 tahun terakhir ya, tahun ini dan tahun kemarin kita udah nggak bisa ngelakuin terawih bersama, buka puasa bersama.
Banyak beberapa tim yang skip.
Anjir, gue mau main bola, udah main bola lagi.
Karena latihannya di dalam Surya Wijayan sini.
Dalam rangka peringatan Asian Heritage Month selama bulan Mei.
Penumpang. Jadi untuk persiapannya dalam mengantisipasi peningkatan jumlah penumpang.
Terus Abraham Grahita juga masih main untuk Prawira.
Adi Dava berarti. Rizky Adidava ya, Bukan Dava Doifulo. Yes. Beda, beda. Bukan, bukan beda. Nah, dia.
Saya yakin Anda akan memilih yang serius untuk jadi presiden.
Jadi karena mereka tidak tahu tentang yang lalu.
Jadi kalau kebaya itu kan aspeknya banyak tuh.
Keluarga besar dari teman-teman West Bandits.
Pasti juga dia akan bicara dengan kepala Bulog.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
Kalau misalkan dia bisa konsisten, dia bisa bawa West Bandits jauh lebih.
Itu kita tinggal membuat akun.
Tuh second chance pointnya jadinya ya terlepas dari kejadian Reza dan Ikram.
Forward dan guard juga mereka punya size.
Ya itu kehebatan seorang coach Tony sih menurut gue.
Inggris dan Jepang saja sudah resesi, sementara Indonesia masih tetap tumbuh resilient.
Ini masalahnya terlalu banyak sih menurut gue kalau dari pandang gue ya.
Bisa dibilang kayak lokal-lokal yang premium juga harganya segitu kan. Mm-mm.
Dengan beberapa aspek teknis itu.
Cuma kalau buat videographer kayak Koroki gitu enak.
Namun sayangnya dalam sebulan terakhir tragedi dalam kerumunan terjadi.
Yang pastinya akan sangat terpukul dan kehilangan ketika anggota keluarga mereka menjadi korban.
Nah itu karena pembelinya itu kalau disuruh beli, oh ini bakpianya habis, yang ada makanan kecil.
Ketiga guardnya ini bisa menjadi pembeda gitu ya.
Selain oksigen, soal ketersediaan obat COVID-19 di pasaran.
Terus dia kan membuat bakpia.
Dan itu terbukti di beberapa game sebelumnya yang menurut gue ya dia layak untuk lolos di ronde yang pertama gitu.
Dan yang paling penting yaitu mengingat pintu masuk dan juga pintu keluar.
Untuk biayanya sendiri, saya menyisihkan sedikit tabungan saya.
Kalau gitu sekali lagi terima kasih.
Gimana lu perasaannya selama prapon?
Serangan tersebut merupakan pelanggaran nyata terhadap hukum humaniter internasional.
MK tidak berwenang, partai-partai non parlemen tidak berhak kemudian mengajukan dan menentukan apa saja yang menjadi syarat.
Dan gue yakin juga Daniel bersama Lobu juga akan berkontribusi banyak secara menit ya.
Diah menambahkan menyuarakan isu bonus demografi dengan negara yang tepat akan berpengaruh pada kualitas SDM masa mendatang.
Terus kayak apalagi Dewa United juga ada arena baru.
1,5 tahun yang lalu berarti. Lu angkatan doang 2000 sih?
Bawang merah, bawang putih, cabe, tahu, tempe, gimana nih ya? Ya ampun pemirsa, good morning. Apa kabar sih?
Lebih dari 1.400 rumah rusak.
Ya, tapi ya jeda ini lumayan panjang lah ya.
Secara size squad lokal pun cukup berbeda jauh ya Chen.
Marjono Reksodiputro almarhum itu salah apa itu adalah ketua tim, mantan ketua tim drafter.
Ditemani sang nenek dan tantenya, Putri tampak sibuk memilih beberapa peralatan tulis baru untuk digunakan saat SD.
Ada satu yang gue juga setuju dengan lo.
Apalagi dengan setinggi dia.
Paling penting sebenarnya infrastruktur ya.
Abu misalnya main di Meksiko atau main di mana.

Juga jadi tulang punggung.
Selain mobil golf, pengunjung juga bisa menyewa skuter listrik dan e-bike.
Sehingga tadi jadi naik di perkotaan, naik angkutan, perkotaan sampai terminal dia berpindah ke angkutan lainnya.
Kalau gue dari Raja Wali sih PR-nya. Beda.
Itu baru lah ya, baru.
87-91 dari NS Matrix Disc yang memaksa akhirnya Matrix yang lolos ke babak utama.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar Abastalk.
Oh, Pas lah.
Sekjen Kementerian Keuangan Heru Pambudi menjelaskan,
Adanya berkas yang tidak terbaca sistem, tetapi tidak ada solusi dan mereka mengaku diberikan solusi untuk mencoba mendaftar ke swasta.
Yang tentunya pastinya level permainan pemain-pemainnya lebih tinggi.
Menurut Faisal, kondisi itu akan menekan kondisi ekonomi domestik Indonesia.
Tidak mampu gitu menampung curahan hujan itu.
Batangbari waktu 2015 kan belum komplit-komplit.
Kami informasikan tidak boleh ada kekosongan aktivitas pelayanan publik.
Jadi duluan untuk persiapan pikiran, baru kemudian mempersiapkan DP rumah.
Cuman balik lagi, gimana caranya lu apa nge-treat barang-barang yang lu beli dari hasil thrifting gitu sih. Iya. Betul.
Yang cukup menarik tadi Anda katakan bahwa biasanya
Begitu juga bentuk warangka atau sarung keris yang bagian atasnya berbentuk perahu.
Ya, cawapres insya Allah kalau sekarang yang.
Punya ritme bermain yang udah pas lah.
Karena ada partai mayoritas hasil pemilu.
Vaksin ini juga dipastikan menggunakan bahan halal.
Kadang-kadang mainnya anyap gitu kayak game terakhir lawan.
Disikapi dengan ibadah, tobat.
Untuk luasan ini tadi seperti yang kami sampaikan di penyebab di.
Sudah mulai lempar-lempar masyarakat kan.
Iya Mbak, pada dasarnya seperti ini.
Sebelum saya entry, decision making, alternate planning saya.
Maka memang masuknya untuk SLIK ya, SLIK dan pinjaman online ini dalam sistem pengecekan.
Sehingga memang mereka berusaha untuk melakukan.
Gue melihat perpindahan dari si Juancho Hernangomez ke Panathinaikos.
Pelatih dari Kogartap memiliki teknik khusus.
Bagaimana suasananya Mbak kalau kita bandingkan misalnya sebelum pandemi begitu?
Gue langsung tepok palanya, jujur gue langsung tepok palanya.
Di yang lawannya Pacific kalau nggak salah.
Atau jadi BTS Army dan sejenisnya. Identitas ini tuh kayak apa ya? Ada devotion yang harus dilakukan.
Item harganya bisa kita tawar menawar.
Di sini ada taman bunga dan wahana permainan.
Kalau dari gue sih itu, Bu. Kalau dari lu ada tambahan lagi mungkin?
Menurut Anda, apakah memang menaikkan ambang batas setinggi itu bisa menjadi solusi?
Dewa untuk slot lokal naturalisasi dan heritage itu.
Itu belum terbuka dengan.
Untuk menjadi pelatih musik prajurit kesatuannya, Bergodo Daeng.
Tapi ya skuadnya sejauh ini sama-sama aja.
Oke, Pak, saya harus jujur ya mengatakan kenyataan pahit bahwa banyak sekali kemudian masyarakat.
Sejauh ini cukup solid dan ada.
Sehingga naiknya 3 sampai 4 minggu sesudah Lebaran itu cepat sekali.
Lebih baik orang yang ditempa oleh pengalaman.
Aduh, berat sekali ternyata menjadi Menkes.
Yang pasti kalau gue ngelihat nama Aven ya.
Pilih-pilih seragam dulu, ada ukuran mulai anak-anak sampai orang dewasa.
Nah, contoh-contoh seperti ini jenis pekerjaannya memang rata-rata adalah di bidang jasa.
Sudah manis dan gurih walau tanpa gula.
Bagaimana kita berinteraksi, kan kita sangat agak terisolasi.
Menurut gue tuh kesilakannya tahun musim ini.
Karena memang kami semua merupakan yang dikatakan kerabat ya.
Dia point guard yang sebenarnya cukup rajin dalam ngelakuin defense.
Itu adalah salah satu hal yang kata-katanya tuh sebenarnya biasa aja.
Yang diterjemahkan ke huruf kanji bahasa Mandarin.
Cuma dari game kemarin pastinya seru lah ya.
Yang juga menolak itu kan sebenarnya dasar sedimentasi itu nggak.
Dikerjakan dengan cara manual dan menggunakan kayu bakar.
Ah, males nunggu gitu, ah ribet gitu.
Terjadi perselisihan perang di sana.
Seperti satu hari harus mencapai bisa mengangkut berapa penumpang?
Nah, ini memang kesalahan Pemda tidak ada.
Kan dalam kota ya, itu bukan untuk balapan.
Serta simbol kepasrahan atas rezeki Tuhan.
Iya, ini Prof juga kan kemarin sempat cerita ya.
Ini kan pasti akan ada masalah di Mahkamah Konstitusinya.
Bounce Street Asia menawarkan fasilitas bouncing atau melompat dan
Ada kemungkinan dan cukup besar hanya dengan modal 1 juta rupiah bisa dapat profit sampai 10 juta rupiah.
Jadi sekolah salah satu sarana atau medium yang juga menunjukkan kekerasan ya.

Mereka bisa sabar gitu, passing, passing, passing sampai nemu ruang kosong yang enak buat nembak.
Sempat mempertanyakan ya dulu ketika mau berlangsungnya BCL ini, apakah ini akan menjadi
Tahun lalu, Acim Ruslan. Dan yang kedua, gue nulis ada Pandu Wiguna. Pandu ini kan salah satu pemain yang cukup versatile.
Yang pertama, pasal 218 yang mengatur soal penyerangan kepada harkat dan juga martabat presiden dan juga wakil presiden.
Wajib dikeluarkan Steffi tidak terlalu membebani maupun barang-barang jastip itu tidak ditahan.
Yang melibatkan bus pariwisata.
Dan itu antara lain karena faktor kurangnya kita pada saat masa persiapan beruji coba dengan tim yang karakter mainnya itu Eropa Timur.
Solo support timnya. Waktu di
Tapi yang paling jelas bagi netizen itu kan cara berbahasa.
Mereka juga nggak mau blunder dengan mengambil pemain yang asal gitu.

Dia melihat apa namanya opportunity kalau size yang dia punya.
Ya, itu dia gue nonton juga tuh Bandung. Itu iya kan.
Terus pegawai juga sangat terbatas gitu ya.
Di Indonesia di mana kampungnya, Mbak Dini?
Mencapai 64% dari total jumlah penduduk yang diproyeksikan.
Pak Ikrar bisa mendengar suara saya?
Pengaruhnya kan ke tenaga kerja gitu loh.
Ketika melawan si Hang Tuah tadi kalau nggak salah.
Nah, kalau tidak diulang, informasi ini akan hilang.
Manajemen operasional di terminal juga.
Ini pertanyaan yang kemudian harus saya tanyakan kepada Bapak.
Apa hubungannya dengan perubahan iklim?
Alhamdulillah baik Pak. Pertama-tama kami segenap keluarga besar CNN Indonesia mengucapkan turut berduka cita Pak.
Kalau sama pemerintah, udahlah MOU sajalah.
Arsul Sani meyakini pihaknya telah mendengarkan masukan dari seluruh elemen masyarakat, tak terkecuali
Jadi orang belanja ke atas itu agak berkurang.
Tapi Udah kayak yang di Jakarta itu udah latihan-latihan, udah mulai. Kan?
Apakah sama ketika dia diberikan perintah?
Kita evaluasi apakah pelonggaran maskernya ditarik lagi itu kita lihat.
Dan lokal ya. Ya kalau misalnya yang lain.
12 kali atau setiap bulan atau bagaimana itu pelaksanaannya?
Di mana saya pernah di tim-tim dulu, saya menyelesaikan tim-tim sampai 2000.
Dan untuk membuat satu keramik juga bisa disambung hingga 2 sampai 3 kali tergantung ukuran yang diinginkan.
Tetapi ternyata dari sisi engagement, engagement itu adalah tanggapan.
Yang didominasi dengan pemain asingnya.
Kami dalam satu kesatuan juga menggugat ya Mbak.
Bagaimana melihat Stasiun Gambir yang memang lekat dengan Monas, Monumen Nasional yang menjadi pemandangan sehari-hari orang kalau mau ke luar kota begitu melihat ini.
Di biro kredit itu menurut saya sih ya mesti akan harusnya lebih luas lagi layanan untuk mengecek credit score kita.
Saya kangen banget dengan Indonesia karena tahun ini kebetulan nggak bisa mudik, tapi nggak apa-apa.
Ya di ketika melawan Arab.
Terus masih ada Avan, masih ada Oi.
Ternyata musimnya harus geser.
Ya sekarang malah kelihatan Wendell Lewis gitu yang lebih nyala gitu.
Bahwa kematian puluhan kucing di wilayahnya bukan disebabkan oleh racun.
Potongan-potongan buntut ini disimpan dalam satu wajan besar.
Dan mereka juga cukup kuat di Eropa.
Selanjutnya ini mau pakai aplikasi atau enggak, Bu?
Jadi kita akan lebih mudah kalau kita jahit sendiri gitu.
Nah, sekarang kan begini, ambang batasnya terus naik ketika tadi ya misalnya dalam satu daerah pemilihan kursinya besar-besar gitu ya.
Contohnya biaya-biaya untuk perawatan anak, biaya kesehatan dalam hal ini juga termasuk vaksinasi yang mungkin ada berbayar juga, termasuk untuk hal-hal yang lain.
Oke, Pak Joko, dari 34 sampai dengan tahun ini.
Apakah akan menggunakan sistem proporsional terbuka atau tertutup.
Stasiun-stasiun ya, seperti itu.
Ternyata kalau yang gen milenial gitu ya.
Vasilije Micic yang akhirnya pindah ke OKC.
Bagi yang belum kayak saya sama sampean.
Mungkin ada beberapa yang bertanya kenapa.
Karena kalau menurut gue tuh fashion is your identity sih kalau menurut gue. Betul.
Jadi kayak banyak-banyak insight-insight juga nih.
Karena di Pamulang kan ada dua tuh Pamulang satu, Pamulang dua.
Jujur, kastil ini sebenarnya perpaduannya ada tiga negara.
Apakah kemudian hari ini pendidikan di keluarga artinya bukan menjadi prioritas lagi?
Dan setelah udah mencapai kapasitas.
Insya Allah akan lahir anaknya ke dunia.
Pemilu pertama dalam sejarah Orde Baru.
Jika saya ingin beli rumah ataupun beli
Dan satu lagi hal yang jadi pertanyaan masyarakat.
Tadi juga sudah dinyatakan oleh Gubernur Anies Baswedan langsung di kantor Dinas Pendidikan.
Gue melihat sosok juga Fernando Manansang yang membantu.
Udah apa namanya, udah pernah menjuarai lah, menjuarai si Euroleague sebaik tiga kali.
Itu harusnya bisa Jadi momentum mereka untuk kemudian jadi bangkit gitu. Diambil juga.
Saiful Amir dan juga di beberapa kesempatan.
Kantor-kantor museum nasional.
Cuman dia memang butuh, sangat butuh bantuan.
Karena stasiun Gambir yang dibangun dengan indah.
Selamat pagi, Pak Kuswardoyo.
KPK fokus ke urusan substansinya.
Kemudian masih ada penonton juga. Kalau penonton insya Allah.
Sel terkunci, Pak, saat kebakaran ini terjadi.
Umum. Ini dapur umum dari warga sini sendiri. Oke. Warga.
Dan kalau saya capek, lupa balas, ketiduran, saya besok ya baru balas, saya lihat beberapa sudah tidak tertolong.
Termasuk juga wisatawan domestik yang datang ke Bali, termasuk juga ke Kota Denpasar.
Termasuk juga bicara soal aktor aktor pemilunya.
Performa mereka di beberapa game belakangan ini.
Iya, tapi kalau Glazer masih di situ kayaknya nggak.
Melakukan pergantian nih, pergantian dari 5 slot asing itu pemain-pemain mana aja yang kemudian.
Sesar yang dapat menyebabkan gempa ini tentunya akan berdampak ke kawasan sekitar sesar lainnya.
Karena kalau tidak makan, nanti kita punah.
Gak apa-apa lah namanya baru pertama kali moto.
Dari bapak, Bapak Afrika Selatan.
Gue udah ngomong kemarin ketemu dia di Liga Mahasiswa udah gak usah main lagi.
Dan untuk membahasnya, kita sudah bergabung melalui sambungan virtual.
David Samuels tuh sebenarnya cukup komplit sih, komplit menurut gua.
Sama seperti daerah lain di Sumatera Utara.
Namun untuk penelitian lebih lanjut, Dinas KPKP melakukan investigasi bersama Balai Besar Veteriner Kementerian Pertanian di Subang, Jawa Barat.
Pengelola wahana wisata Beluron Bengawan Solo.
Pasti mereka akan kontak kita dulu untuk acara-acara mereka.
Dalam berinvestasi seperti mengikuti rekomendasi tanpa riset.
Dan ada panggung yang disediakan, jadi kadang ada beberapa event yang lumayan lah untuk menunjang.
Selamat pagi Yang Mulia dari Kementerian Keuangan.
Kaos vintage under tahun 2000.
Dengan pelatih yang sistemnya fisikal gitu, pasti menarik sih lihat permainan SM di musim depan.
Dan ini harus bisa jadi contoh buat universitas lainnya.
Nah, Sarah, ini bisa jadi salah satu opsi bagi para pemudik yang kelelahan berkendara dari jauh untuk sebelum melanjutkan perjalanan lagi.
Orang sekarang zaman sekarang yang muda-muda pengennya streaming kan.
Tentang angkutan jalan atau Undang-Undang LLAJ.
Karena gue jarang lihat juga dia tembak tiga angka.
Saya bilang mudah-mudahan jadi presiden itu nggak dianggap sebagai coba-coba.
Kalau saya dengarkan ilmuwan ya.
Kita ingat era di mana KPK datang di sebuah tempat, tidak mau ikut makan, tidak mau ikut kegiatan-kegiatan yang didanai di luar KPK.
Untuk hadir di Tiongkok, Beijing.
Padahal sebagai presiden dia harus mensupport semua.
Di mana? Ya ini. Boleh kita lihat? Ya, yuk. Nah.
Kadang-kadang ada gathering perusahaan.
Harus diberikan dua kali lipat dari infeksi biasa.
Manusia. Tetapi karena kawasan Aceh dan Sumatera Utara sudah terlalu sering menerima kedatangan pengungsi Rohingya,
Di season sebelumnya dia menjadi.
Gitu kan ya gak ada yang berekspektasi Leicester sebagus itu gitu.
Sangat ideal, akan sangat seru nantinya final gitu kan. Tapi mungkin kita ini kali bergeser ke.
Ya, Sabang ikut menolak juga semua kan.
Cuman sekali lagi nih dari pemain lokal dulu ya mungkin gue melihatnya ya.
Ikut membantu untuk menekan dan meminimalisir resiko-resiko yang ada.
Ya secara tidak langsung menyadarkan gue.
Bahwa dengan skill lo yang sekarang.
Saat ini, rata-rata perajin yang ada di sentra keramik Pleret sudah berusia di atas 35 tahun.
Kalau ngelihat pemain kita kayak gitu.
Ada ukuran standar parameter ya, apa namanya, kemampuan di partai itu berjenjang.
James di dalamnya ada Pandu, ada Vildan, ada Dane Miller. Jadi kayak 2 lawan 5. Soalnya yang mau eksekusi bola cuma Christian James sama.
Lebih dari 10 juta pelanggan terputus koneksinya.
Dan mereka sangat membutuhkan big man yang benar-benar big dan dominan di paint gitu.
Terus tiba tiba beberapa dia.
Hutan belantara di mana di dalamnya banyak predator.
Oke, mungkin secara size lu kalah gitu kan tinggi.
Ketika pemain-pemain lokal ketutup dia bisa ngebantu di segi offense dan defense.
Mendapatkan banyak sekali momentum keuntungan.
Dia bagus banget ya badannya kan, keker gitu kan. Tapi ya gue harap dia selalu improve dan dia.
Oke, Mas Huda, terkait dengan skor ini menarik ya kita gali lagi lebih dalam karena setiap orang pastinya ada skornya.
Kita lihat lebih banyak male.
Denger lagi, bro, udah gue klarifikasi ya.
Nembak bagus, penetrasi bagus, dan punya mentality juga gitu yang gue suka. Yang gue suka.
Keberagaman kelompok yang terwakili dalam proses pengajuan mencerminkan luas dan dalam.
Di playoff kan terutama Bima ya.
Ia juga telah menjalani pemeriksaan laboratorium dan radiologi.
Bermain di Euroleague musim kemarin.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Si lapangan yang licin tersebut sih.
Kalau mau ada yang kira-kira mencurigakan, kira-kira ini orang asing.
Dari Kota Kembang di Pulau Jawa, sekarang kita menyeberang ke Pulau Sumatera.
Ya orang juga pasti akan mikir juga, masa thrift kayak celana dalam gitu kan.
Oke, Mbak Dini, saya sebenarnya masih kepo nih.
Habis itu ke Jakarta, mainlah basket di Monas.
Ada satu perkara nomor 120.
Desain keserentakan pemilunya seperti apa.
Terutama para pemain asingnya gitu.
Tergantung kita mau kostum apa yang kita bikin. Jadi ada beberapa.
Ih, PJ tiga kali hat trick gagal juara.
Selamat malam, Mbak Rahmi.
Ternyata warga negara Indonesia ini jadi salah satu.
Dan ketika dalam konferensi pers pun pelatih dari Hong Kong Eastern bilang itu adalah messy game, pertandingan yang kacau lah gitu.
Guna memberikan multiplier effect terhadap perekonomian domestik.
Tapi lu nyamannya di mana, Prom?
Si Jabari sama si Bird sih.
Sesar Lembang merupakan patahan sepanjang 30 km dengan kedalaman dangkal yaitu 10 km.
Tambang ilegal di Sumatera Barat itu sangat di dalam kawasan hutan, di dalam sungai gitu.
Kalau di Indonesia sudah lama ada hak cuti haid namanya.
Jadi kalau misalnya mau dikembalikan berarti dia kembali kepada awalnya di tahun 1871 ketika kereta api Jakarta Bogor tahap pertamanya dimulai.
yang bekerja sebagai personal assistant di salah satu perusahaan swasta.
Dan kemudian kita menjunjung tinggi etika.
Tempat Imam Samudera, Amrozi dan Mukhlas dieksekusi mati.
Tim-tim dari Yunani juga yang sebenarnya cukup cukup baik di basketnya, cuman memang nggak terlalu.
Ya, lawan Arab jelas sebenarnya kita bisa menang ya.
Tadi ada akumulasi dari krisis ya. Artinya apa?
Mungkin maksudnya daerah Brong ya.
Jadi punya plus minus sendiri buat di PJ.
Mau cabang olahraga apa pun, hanya.
Oke, kalau kita berbicara mengenai revitalisasi, poinnya revitalisasi terminal yang di daerah.
Sisi kita karena nutrisi ya tadi salah satunya, jadi ya harus mengatur pola makan, harus gizi yang
Sehingga kita itu tidak fokus gitu ya, perhatiannya kurang ketika kita proses menyandi sebuah informasi yang kita terima.
Tapi kalau tahun ini dia main kayak gitu terus.
Alat pemindai akan menangkap postur tubuh saya, kemudian menampilkannya dalam bentuk avatar.
Asid hyaluronik ini yang membuat bagian kuku dan kulit ketika ditempel atau dibubuhkan pada permukaan kulit dan kuku.
Kenapa? Karena di tengah ada banyak kegaduhan politik belakangan.
Dengan adanya perubahan sistem home away ini tadi nyambung dari Abo bilang.
Tiga juga yang punya kapabilitas yang bagus.
Dan kemudian juga dari sisi topografi.
Atau makanan menjadi lebih mahal.
Penataan taman bunga yang asri serta adanya beragam karavan.
Setuju atau nggak setuju? Promise Ramadan.
Kalau misalkan Pacific ingin bermain speed.
Katanya sudah ada di IBL Store.
Lagi jika ada varian baru dari virus ini. Ya.
Ya, sudah nggak laku, nggak ada angkutannya, itu jadi persoalan.
Dengan daya listriknya ini adalah 37 kilowatt.
Ada juga bias ilusi, di mana barang yang dicari misalnya memiliki warna atau bentuk yang sama dari media benda yang dicari berada.
Itu cukup susah sih apalagi.
Terus ada Zach Edey yang bisa menutup big man big man besar seperti Gobert.
Abu bilang tadi kan salah satu pengembangan liga di bawahnya.
Keraknya ini terendam oleh cuka. Nah, step selanjutnya yang harus kita lakukan adalah menaburi.
Ya, tentu kalau sudah menyatakan miliaran rupiah.
Cerita pertama kalinya itu seperti apa? Kok kemudian Pak Sundar punya inisiatif untuk ngajarin mereka?
Sendip bongoh hadis bau arak ketang kena sekedi.
Baik sekali Mbak Dini. Mbak Dini belum jawab nih, kabarnya bagaimana di sana sama keluarga di sana?
Mereka kerap membuat pertemuan dan saling bertukar pengalaman tentang produksi bakpia.
Dan kita bisa Google semuanya, nggak ada yang tepat.
Artinya negara tradisional itu negara-negara yang
Di bawah asuhan Nedas ini ya, Coach Nedas ini.
Atau misalnya tulis di kolom komentar aja gitu.
Mau start dari pemain asing kali ya, Pak.
Ya Nick Faust di game pertama doang, gue nonton Hang Tuah cuma satu game.
Maksudnya beberapa pemain kayak Antonio Hester, Brandon Francis yang bahkan ejected juga di pertandingan tersebut gitu ya.
Dan yang gue harapin sih Jabari sih.
Penistaan itu diberikan. Yang berikutnya lagi ditambah juga dalam penjelasan.
MotoGP Mandalika merupakan tanda kembalinya Indonesia.
Tangan magicnya bisa membuat back to back juara. Ya, itu kita nantikan lah di musim.
Ya, Yuda, untuk saat ini memang yang dikatakan oleh gubernur tadi memang yang diperbaiki adalah
Mbah Sun akhirnya mampu membeli rumah di Kampung Suryowijayan yang masih berada di kawasan Taman Sari.
Di pertengahan Borneo masih bisa comeback karena gue melihat dari apa ya, kerja keras dari.
Bencana lingkungan dalam bentuk banjir itu makin tinggi intensitasnya.
Jadi catatan kita adalah bahwasanya sejumlah hal ini menjadi perhatian.
Ya, ini kan semua menjadi matras-matras ini kan bahan-bahan yang mudah terbakar.
Beberapa bulan sebelum Demak kan Purwodadi.
Gue sih caranya kayak gitu. Jadi buat teman-teman yang hobi thrift, menurut gue ya lanjutin aja.
AHY kini menjabat sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Ataupun juga peningkatan suhu di atas 39 derajat Celcius.
Dengan fasilitas yang udah baru.
Ya, selamat siang Ibu Sri. Terima kasih untuk waktunya.
Nah, kemudian di pertandingan dua Prawira bertemu dengan Pelita Jaya dan mengalami kekalahan.
Gue tuh bingung ya ini sebenarnya tim tuh mau dibawa ke mana ya?
Dan udah didenda juga Coach David 25 juta ya kalau nggak salah ya? Iya.
Dan untuk pemain lain mungkin selain Vildan.
Karena mengubah model kan pasti butuh ada adaptasi ya.
Untung ini akan menjadi masalah buat siapa?
Iya, pernah. Pernah main sama Yesaya.
Secara season kan masih ada kurang lebih 1,5 bulan.
Tapi yang terjadi semalam itu betul-betul di luar ekspektasi itu.
Sampai ketemu di grafis-grafis.
Mungkin kayak secara overall aja ya.
Di tanggal berapa dan mungkin sistemnya seperti apa, Pak? Ya.
Yang cukup penting buat timnas Spanyol.
menurut gue pj ya konten salah satu konten yang paling bisa diikuti di indonesia ya
kalau tipe a itu dia memang melayani angkutan bis akab kemudian bis akadepi termasuk angkutan kota dan angkutan pedesaan
Pendaftaran untuk dapat mengikuti Liga 3 bersifat terbuka untuk umum dan gratis mulai dari tanggal 27 Juni hingga 18 Juli 2020.
Secara umum terdapat dua poin penting yang berpeluang berpengaruh.
Nah, ini beberapa makanan sudah siap dibawa untuk ke bawah.
Ya dimanfaatkan oleh Prawira Bandung.
Publik Bandung kepada tim Prawira Bandung. Oh iya.
Dan penataan lampunya itu loh.
Dan juga sempat bermasalah di sistem kelistrikan.
Sehari menjadi pengusaha warung nasi khas Sunda.
Memang mungkin hitungan tidak pernah ada.
Lokasinya sekitar 17 km dari Lembang ke arah kawasan Gunung Tangkuban Parahu.
Rans itu apakah mereka bisa tetap mempertahankan performnya.
Terutama di gue rasa di point guard sih yang agak harus diperhatikan dari Prawira gitu kan.
Asin buatannya dijual mulai Rp15.000 hingga Rp100.000.
Di lawan Jordania itu gue.
Dan Kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Undang ketika ada momen besar.
Saya insya Allah sampai Allah memanggil saya gitu.
Gejala yang dirasakan kakek berusia 100 tahun ini adalah batuk serta nafsu makan yang berkurang.
Semoga tidak ada lagi ketertinggalan dalam buta aksara.
Tapi yang pasti harus ada nutrisionis.
Kita tidak mengizinkan lagi situasi di mana orang takut.
Kalau jam siang-siang gini, pagi sampai sore, itu setengah kapasitas yang ada di sini itu mesti kita isi penuh.
Dan menyetorkan itu kepada kami, ke bendahara partai politik.
Tapi peran dia akan sangat kelihatan jika kayak lawan Prawira kemarin.
Kelebihannya kita bisa dapat barang branded dengan harga yang murah gitu kan. Ya.
Ketika masih desain pemilunya itu pileg dulu.
Tapi ya ini pelajaran yang bagus sih.
Banyak yang bisa ngisi. Andre Adriano, Andre Rorimpandey, Katon Aji. Yang secara.
Dalam melihat potensi pemain dan.
Gak tau lu kepikiran atau enggak. Yang pertama ada Yesaya Saudale.
Berarti setelah dipercaya oleh Pak Jokowi, Bapak akan mempersiapkan sebaik mungkin untuk menjadi Panglima TNI berarti, Pak?
Satu lagi ya, satu tim lagi kalau nggak Kanada sih Slovenia ya.
Jalen Richardson, lalu si Stephen Hurt bermain sangat baik gitu. Stephen Hurt. Tapi sayangnya memang waktu game itu Dava dan Aven gak step up seperti game-game sebelumnya gitu. Andai dua-duanya atau salah satu deh.
Karena sudah menghubungkan antara trading system itu sendiri dengan brokerage.
Mengambil game-game selanjutnya karena.
Juga menurut gue salah satu yang gue pengen sampaikan adalah
Nah, dari situ dia si customer ini membawa timnya, teman-temannya dari komunitas.
Karena sandwich generation ini kan kita kebetulan juga bantu orang tua juga.
Demi kesejahteraan kalian juga loh.
Makhluk hidup untuk bertahan.
Saking tidak kuatnya untuk membayar biaya sewa.
Jadi kan bandnya jadi lebih ke expose gitu kan.
Kemudian waktu harus memilih.
Lalu dengan experience-nya tadi lu bilang.
Selendang digunakan dalam tarian ini.
Ya, nah itu lu posisi waktu itu gimana? Pas ke Walnut.
Kalau kita lihat sebenarnya ya itu tadi trennya positif, Bapak-bapak, orang-orang menggunakan angkutan umum dan bus.
ya, walaupun di akhir-akhir ada kayak sekuens yang gue seneng banget.
Lalu ada Samuel Devin gitu kan.
Ya enggak lah, enggak terlalu kontek-kontekan.
Mungkin kalau dari gua.
Iya, tapi back to back tuh mantep juga ya bu ya, dua kali ya berarti ya.
Jadi sesuatu ini kan kenapa di TikTok?
Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Kita masih tag di hari yang sama tanggal 4.
Yang tidak terlalu kental, rasanya justru ringan.
Ngelihat lingkungan pas aku pas pertama masuk di PSKD itu.
Sementara UUD 45 mengatakan 5 tahun.
Brookings Institute, organisasi nirlaba di Washington DC, Amerika Serikat,
Dan sayangnya Pak Buntaran berhalangan untuk dapat berpartisipasi.
Ya, ini sebenarnya keinget sedikit nih waktu 2012 dulu.
Ada juga yang low budgetnya bener-bener low budget.
Kemarin kan sempat gonjang-ganjing, bukan apa ya?
Tobat, zikir, doa, dan sebagainya.
Jadi walaupun seolah-olah tuh ada kritik terhadap Pak Mahfud ya sama Gibran gitu.
Kemudian udah terdaftar di
Dari target sasaran vaksin 208 juta orang,
Gue lebih bisa melihat Acim yang bisa akan dapat menit ya.
Emang pelatih di Bandung aja gimana.
Berpotensi juga akan diturunkan di semester kedua.
Kalau kita bicara situasi arus lalu lintas di ruas tol Cikampek saat ini masih cukup padat.
Gak sabar sih gue sih liatnya. Gitu sih, Bo, kalau gue.
Karena KPK nantinya akan mengajak tiga pasangan capres-cawapres ini untuk membahas.
Apa meja berubah begitu?
Dan itu yang gue suka dari Bima Perkasa sih.
Dalam artian kalau kita ngomongin James Gist, ini kayak prototipenya seorang Jared Shaw ya.
Dan di offense nya juga cukup konsisten.
Jadi Bapak, tanggal 18 Februari nanti kan juga akan ada pertemuan itu.
Cuma kan banyak kemudian orang-orang yang menjago apa memasukkan nama dia sebagai calon-calon most improved player di musim ini. Improve. Improve. Improve player.
Dan di episode ini kita mau bahas sedikit sebenarnya perjalanan PJ dan Prawira di ronde kedua.
dan nanti kita masih akan membahas mengenai bagaimana informasi yang dikatakan oleh bendahara umum partai nasdem ahmad syahrouni terkait dengan bantahannya
Orang hilang. Bukan dong. Aduh. Waduh, kenapa jadi orang hilang?
Menurut gue sih kalau levelnya Luka Doncic sih udah masuknya.
Sehingga kamu sedang di campaign tapi kamu nggak kerasa.
Manusia kan semakin bermanfaat untuk sampai titik tujuan itu ada hal yang fitrah gitu.
Kalau misalnya si Yesaya sama si Dede kan step up juga gitu.
Ya beginilah bisa lihat sendiri, memang tidak terlihat, tapi agak lumayan gitu.
Ya kita tahu sendiri kan akhirnya sempat ada harapan ketika tembakan Brandon Francis masuk nih.
Maka produk tabungan yang hanya memberikan tanda kutip bunga sebesar 1, 2, 3% itu tidak akan mencukupi.
Karena dari segi permainan juga Prawira udah.
Dan sekedar menambah bunga rampai perdebatan soal kasus ini.
Beberapa kali pun juga sudah melakukan upaya advokasi.
Sementara, Ajeng dan Rizal jauh-jauh datang dari Sragen, Jawa Tengah untuk membeli kain dalam rangka pesta pernikahan mereka.
Untuk kemarin malam sama hari ini 3.30 kita udah mulai sahur lagi.
Yang bener-bener fans dari Rans Peak Basket, Rans Simba Bogor.
Pulau terluar dan paling utara di Indonesia.
Kolektor bahan barang antik katanya.
Anaknya, Muhammad Prananda Prabowo,
Punya apa sejarah yang cukup bagus juga di ABL.
Sekarang sih memang hampir ya sudah cukup banyak lah.
Ini sama kayak Hawks menurut gua.
Kita mulai dengan menjelajah pusat perbelanjaan pertama di Indonesia, Sarinah.
Melihat ekspresi mereka gitu ya.
Dari TK itu sebelumnya di TK pasti akan ditanya.
Gue cukup seru ngelihat mereka bermain walaupun ya di awal.
Cuma emang mungkin kebanyakan nikotin kali ya, jadi agak tua aja sih menurut gue.
Boleh mungkin diambil contohnya satu dibawa ke sini.
Tapi yang jadi problem ketika bicara ada pasar apa, produk bekasnya itu jadi saingan kan.
Karena saya menganggap saya tidak begitu berbakat jadi hakim.
Lantas, seberapa urgensinya seorang karyawan perlu mempunyai side job?
Ia baru menyadari adanya keratosis pilaris pada kulitnya.
Di mana partai itu akan memperkuat sistem presidensil kita.
Sebenarnya kan lebih banyak kepentingan bisnisnya.
Sebenarnya kalau tadi kasusnya dengan Bank BRI.
Singgungin juga tuh masalah role player tuh.
Tentang diabetes, sebuah kondisi yang sedang meningkat di seluruh.
Ini game yang menurut gue
Di episode yang sudah cukup banyak. Kita juga lupa di episode keberapa.
Bentuk penyajian makanan pun perlu diperhatikan.
Dan dapat dipilih melalui website dan Instagram.
Nah, ini yang menarik dapat saya informasikan terkait dengan data dari Ketua PHRI DKI Jakarta.
Apalagi aparat penegak hukum ya.
Kepadatan kawasan Cicadas semakin memuncak tahun 60-an.
Bermula dari keterlibatan George Rahi dan Robin Jacob pada sebuah eksperimen instalasi seni.
Kerenyahan dan keaslian rasanya yang masih terjaga membuat karak Mbah Sastro terus dicari peminatnya.
Lebih tinggi daripada melalui media mainstream dan televisi.
Gue nggak ngerti, mungkin pada saat itu memang lagi saat lagi hype-hype-nya soal polisi skena kan, banyak banyak TikToker. Lanjut. Iya, sampai
Namun tak jarang mobil seharga ratusan juta ini belum memiliki garasi.
Bersilaturahmi dan apa yang paling yang kami anggap bagus itu.
Atau cedera kayak If tadi ya.
Ini kan juga orang-orang Golkar banyak sekali masuk di situ.
Dan gue pengen seterusnya ya mungkin kita semua pengen lihat adanya pemain-pemain lokal yang bisa step up di ajang internasional.
Kalau dari lu gimana yang ngelihat SM lawan Hang Tuah sedikit aja kali?
Lalu apakah kalau yang sudah terlanjur nih Mbak.
Biaya inflasi pun sendiri sebenarnya juga masih debatable kalau dari sisi kami perencana keuangan ya.
Lagi drop, lagi bau lah istilahnya.
Dan juga nanti bisa klik link yang di bio untuk bisa gabung di komunitas kita di WhatsApp-nya.
Banjir.
Saya ingat sekali pemerintah berulang kali mengatakan bahwa selama masa PPKM darurat.
Harus bisa memahami aspek product knowledge dari sepedanya.
Supaya apa? Supaya ujung-ujungnya dapat pemain yang berkualitas lah.
Argus tuh main banyak banget loh. Padahal menurut gue Argus tuh tiap kali main.
Dibanding seorang Foster gitu. Kalau.
Di atas kain kuning berjalan.
Lebih murah kalau kita titip dari pagi sampai sore itu Cuma berapa?
Itu harus ada. Dan yang terakhir adalah ada susu.
Aidil Akbar Majid, Ketua Asosiasi Perencana Keuangan IARFC Indonesia.
Salah satu game terbaiknya mereka di.
Hampir setiap hari menyiapkan puluhan paket berisi makanan. Terus solusinya?
the game sefli sebenernya mereka punya imports yang bagus juga sih
Betul, impor bagus dan pemain asing, pemain lokalnya pun gak banyak berubah. Itu yang poin plus mereka juga. Ya.
Di PJ juga segitu kan, Dede, Arigi, Yesaya, terus.
Jadi fokus kegiatan yang berbeda.
Apalagi ngelihat asingnya belum ada lagi nih satunya.
Ini memang kalau dibawa anak-anak tuh rasanya sayang orang kan.
Kalau dulu kan sempat ada timnya di mana, mainnya di mana, nggak nyambung gitu.
Kurang lebih 450 porsi.
Karena mereka mempunyai keyakinan ideologi.
Sekarang pertanyaan juga sama. Apakah Reza akan berdampak dengan Prawira? Dengan tidak adanya Reza
Seperti misalnya ada berkas yang
Awalnya sih saya naik transport ini karena murah pertama.
Satu alat itu bisa 10 liter per menit, tinggal colok listrik.
Biro data itu yang dia menyediakan cek skor kredit secara online gitu.
Mungkin dia nggak terlalu.
Ketika mereka melakukan offense.
Hanya terlihat beberapa orang saja yang singgah dan berbelanja.
Semoga bisa mencerahkan kita semua agar bisa lebih menerapkan pola hidup sehat dan tidak terkena penyakit-penyakit yang mungkin bisa menimpa kita pada masa tua seperti osteoporosis ini ya, dok.
Jadi waktu 2015 itu warga Sabang khususnya itu bisa menerima begitu ya?
Dengan semangatnya di member ini.
Nggak ada, terus cari-cari muter, udah muter-muter ke mana lagi, balik ke situ lagi, ternyata udah ada.
Tapi ya semoga Kelly mempunyai motivasi tersendiri ya.
Baik, kalau secara regulasi pemerintah telah mengeluarkan Permendikbud nomor 46 tahun 2023 ya.
Tiro kan sebenarnya secara posisi masih bisa banyak yang menggantikan ya.
Niti Gurnito berpulang pada 1981 dengan nama dan pangkat terakhir Mas Lurah Niti Pawoko.
Dan karena itu menurut saya memang harus dirapikan lagi.
Juga mereka bisa menang meyakinkan juga ya. Apalagi di situ pemain asingnya menjadi kunci menurut.
Satu katanya yang paling istimewa.
Kita tag di tanggal 10 November.
Prawira menunjukkan kalau mereka masih mempunyai championship mentality sih.
Pada akhir pekan. Sementara untuk musim Lebaran kali ini, KCIC memprediksi jumlahnya akan mencapai
Gue tuh sempet bingung loh gue sebenarnya. Apa?
Karena gue lihat memang si Patrick ini.
Sementara kedua mempelai melakukan bacoki, tradisi mengadu ketangkasan melalui sebuah permainan.
Aku juga pilihan pribadi.
Buah, vitamin, serta masker.
Modernisasi koperasi bisa dicapai jika sudah terdigitalisasi.
Oh, lu banyak juga ya 5. Lu pusing gak tuh waktu milih tuh?
Mungkin nanti saya akan tanyakan langsung kepada pejabat yang menggantikan Pak Jin mungkin itu.
Nah, ini adalah akses menuju ke salah satu tempat atau opsi beristirahat, yaitu hotel yang bisa jam-jaman nih.
Walaupun kita bicara kultur internal di kepolisian mungkin sejauh ini belum mendukung 100% ke arah sana ya.
Di mana-mana ada, bumbu Indonesia ada di mana-mana.
Coach Rasta masuk lagi, comeback ke IBL. Rastafari, iya.
Seperti contohnya yang mau investasi di microchip.
Pada penutupan periode pelaporan seperti di akhir kuartal atau penghujung tahun.
Gue panik, terus dia balik ngeliat ke bench.
Satu arah begitu, sehingga kalau misalnya salah ini tidak bisa diperbaiki. Sementara untuk tahun ini.
Pastikan balita menggunakan jaket atau baju hangat.
Menarik, Cen. Soalnya gue nonton videonya.
Tidak menggambarkan skor sih sebenarnya, ini kan skornya jauh ya.
Ayam yang sudah bersih kemudian diungkep dalam panci besar.
Tidak melibatkan kepentingan dirinya secara langsung.
Jadi itu exception karena itu terjadi mostly di seluruh klub.
Bisa juga GAMA atau kemudian apa, nanti itu akan menjadi satu keputusan kita akan bicarakan bersama-sama.
Berapa kali kena pressing sama Yesaya agak.
Gerakan literasi yang dilakukan Hurmayani dan teman-temannya berawal dengan melakukan pendampingan kepada anak-anak desa Pengonalan.
Adalah kenapa SYL ini ditangkap H-1 sebelum pemanggilan.
Tahun depan atau di tahun 2024 adalah tahun pemilu.
Boleh diceritakan, ini kan ada peristiwa banjir, Bu, di sekolah yang Ibu tempat bertugas.
Kalau nggak salah ya, kalau sama Eropa ya.
Ya, sepertinya sambungan komunikasi kami terputus.
Ke depan, Bank Indonesia akan terus memperkuat sinergi stimulus makro prudensial Bank Indonesia.
Adanya tambahan itu kan bisa dibilang.
Anak anak yang melakukan dharma wisata.
Sehingga saat kita dapat penghasilan utama plus penghasilan tambahan,
Karena gue melihat banyak banget bintang. Ya.
Umumnya pasti waktunya kan melintas hari gitu ya.
Ya. Yang pertama Nikola Mirotic, kalau kalian pernah dengar juga, ini salah satu pemain NBA.
Gue harap sih dia bisa konsisten ya di season selanjutnya.
Atau justru turun sangat rendah.
nah john bollinger penemu bollinger bands misalnya katakan saja dia yang menciptakan robot
Siap-siap makan semua makanan yang tadi saya beli.
Nah, makanya yang didorong oleh kami adalah kita mencoba untuk mencari instrumen yang lainnya.
Untuk dibahas ya. Yang pertama tentunya.
Cuma setahu gue di tim misalnya nih.
Itu bisa ngalahin produk impor pakaian baru.
Tapi ya mau naruh di mana lagi ya sih?
Nah, dana pendidikannya sendiri itu biasanya naik relatif cukup tinggi karena tergantung dari kampus dan jenjang pendidikannya.
Siapa tokoh muda yang menurut Partai Garuda
Monas itu secara estetis, apalagi kayak sekarang untuk selfie baik, untuk apa.
Di Nusa Kambangan dan Cilacap itu sangat sangat kompleks.
tapi mereka masih masih sedikit kurang menurut gue dari energi itu
Kita mereview total lah undang-undang pemilu kita ini, melihat gitu ya, sebetulnya kan tadi berangkatnya tuh sebenarnya begini, kita
Ini karena tempatnya memang kayak di pelosok.
Namun, banyak yang merasa belum perlu memiliki rumah tahan gempa.
Gue juga gak bisa dibilang mereka gak bisa main.
Sebetulnya masih kurang ya.
Dan ada banyak apa namanya ikon-ikon Jakarta di sekitarnya.
Gue melihat dia permainan di Bulls.
Jika ingin lebih memastikan hak suaranya berada di tangan sosok yang tepat.
Atraksi ini dilakukan dalam latihan bersama yang digagas Indonesia Canine and Dog Sport Association di Von Penuel Kennel, Cisarua, Bogor, Jawa Barat pada Sabtu.
Yang di Jombang anak-anak SD itu.
Mengembangkan sistem jaminan sosial bagi seluruh rakyat.
Namun sekarang sudah tidak perlu lagi karena sudah ada reservoir Marunda.
Mas Fahmi, di akun Telegram ataupun Twitter?
Tapi yang gue suka adalah.
Makanya setelah kami ditetapkan sebagai peserta pemilu.
Begitu ya. Tapi Mbak Rami singkat aja mungkin.
Terkena kondisi keratosis pilaris atau penyakit kulit ayam,
Kemarin gue sih komen ya di Instagramnya main basket.
Di pertandingan pertama tadi lu bilang bahwa low scoring game bermain defense gitu ya.
Kecenderungannya seperti itu di negara-negara yang sudah mempraktikkan keserentakan pemilu.
Yang dan nama-nama lain yang kurang dapat menit bermain di musim lalu.
Jadi kalau kita sebut Gibran paling mendapat atensi dan dia mendapat jumlah percakapan sepanjang debat terbanyak.
Inilah Edi Yosawirya, warga Kota Bandung yang pada Juni 2021 lalu menginjak usia 100 tahun.
Nah, ini kan tentunya harus dievaluasi ya.
Pekerjaan rumah membereskan pembayaran insentif tenaga kesehatan.
Tapi kalau kita melihat semua data yang dibocorkan oleh Bjorka.
Jadi admin-admin ini tertantang untuk membuat grupnya semarak mungkin.
CNN Indonesia juga sering menyiarkan karena saya juga suka baca itu berita-berita.
Untuk terus melakukan reklamasi karena negara itu terlalu kecil dan membutuhkan lahan-lahan baru di sekitarnya.
Ini kita giling. Jadi ini berarti kopi yang udah disangrai gitu ya, Mas ya?
Secara style permainan beda ya Chen ya.
Mencoba kan at least ada peluang juga, ngerti gak sih?
Gue juga banyak kok lu bisa moto di sini sih, kok lu bisa moto di sini sih. Iya.
Pribadi lebih efektif di ke depan depannya.
Kenapa lu pas lagi habis dari Setapak?
Sebenarnya pengen ditanyain masih banyak.
Plusnya dulu boleh nih. Mungkin dari siapa dulu?
Kita harap sih bisa mengejutkan tim-tim lain gitu ya.
Punya potensi untuk lolos atau bahkan ada tim yang sebenarnya kayaknya ini nggak bakalan masuk.
Jadi senjata rahasia kali ya.
Ketiga nih dari gua nih, dari gua.
Terus mandi kan, mandi besar lah, mandi besar ya.
Kalau di lokasi yang tetap di sini, kayaknya Bapak Pauji akan terus mendampingi kita.
Gue juga pengen melihat juga sebenarnya Patty Mills.
Meski begitu, menurut ahli biologi molekuler Universitas Yarsi, Ahmad Utomo,
Mengalami tekanan stres dan depresi.
Adit ke Tangerang Hawks dan Nirei ke.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Jadi memang kita perlu memikirkan kembali gitu ya.
Kebutuhan fashion, termasuk kain.
Wah, kalau posisinya di sini cukup panas.
Dan gue mewajarkan sikap dia yang agak pengen nunjukin show off gitu.
Padahal kan kita tahu itu 20 tahun yang lalu tuh kan.
Mereka ngasih pelajaran ya ke mulut kita.
Gue harap mereka juga bisa step up di season-season berikutnya.
Dan saya sudah diingatkan sama Pak Mahathir dan Pak Daim Zainuddin.
Dan ini tentu menjadi PR bagi Sintayong karena dari
Kalau gue sih tadi mungkin ya yang Abu bilang terkait dengan Tyler itu kan di
Selain sampah plastik, botol kaca juga turut andil menambah volume sampah di pulau ini.
Nah, itu adalah nama yang betul-betul disebut gitu.
Yang dialami Yuda setelah kemarin selama 24 jam server ini error adalah karena ternyata
Iqbal, kalau di Kroasia tadi pemerintahnya bersiap untuk menerima wisatawan yang akan berlibur ke sana.
Kan sempet bales-balesan tuh kita sama Arab.
Gue kasih highlight singkat dikit ya.
Jadi kita bisa bayangkan kalau tadi informasi dari Bu Guru atau Ibu Kepala Sekolah.
Lalu bagaimana konsekuensi jika ada aliran dana korupsi masuk ke sebuah partai politik?
Dan SMA si Agassi cukup ini juga lah, ini terobosan turning point karir Agassi lah menurut gua kan.
Improve nya juga menurut gue gak akan terlalu banyak ya.
Nih Spanyol sama ini. Tapi.
Dan dia manfaatin itu benar-benar bagus di beberapa game scrimmage ya.
Jadinya semoga aja dan kedatangan Willy Hernangomez ini ke Barcelona bisa menjadi apa ya, titik balik lah.
Ini memang diperuntukkan memberikan jalan kepada Gibran Rakabuming Raka nggak?
Dan berada di kisaran 4,9% hingga 5,2%.
Sehingga keluarga memutuskan untuk melakukan perawatan di rumah dengan diawasi menantunya.
Sehingga dapat dipastikan bahwa air yang dikonsumsi oleh warga di Reservoir Marunda ini dipastikan bersih dan aman.
Bau tidak sedap dari
Karena untuk vaksinasi ini kita bekerja sama dengan Puskesmas Kecamatan Pasar Minggu.
ya ada tivan juga bener
Selain itu, jumlah investor domestik dan retail terus meningkat yang mengindikasikan perluasan basis investor pasar modal.
Tentunya itu bisa menaikkan permainan level mereka gitu.
Apa sih obat yang paling mujarab?
Yang dikenal sebagai tujuan masyarakat.
Ini kan tadi saya juga sempat melihat di depan juga banyak orang yang sudah antusias gitu, Bu.
Ketika dia berada di Satya Wacana.
Oke, tapi ini ada rencana juga ini pulang ke Indonesia nih, Mbak.
Yang menggunakan anggaran negara begitu.
Khususnya pemain-pemain muda ya. Muda.
Kalau misalnya foulnya lagi banyak kayak gitu tuh.
Partai yang mungkin tidak punya akar sejarah di masa yang lalu.
Antara lain kalau presiden itu tidak memenuhi syarat lagi sebagai presiden.
Nah, dampaknya secara umum adalah cuaca jadi lebih panas.
Apakah gambling Coach Ebos akan coba menaruh Fadlan?
Kalau dari segi Pelita Jaya, Dominic Sutton 20 poin, lalu ada Deshaun Wiggins dan Muhammad Arigi 12 poin.
Tapi kalau kita ngeliat di liga mahasiswa sih oke banget.
Sebenarnya apa saja keuntungan atau dampak yang didapatkan?
Terus kalau kita email, tapi kayak itu pelatih itu nggak tahu sama sekali itu siapa gitu. Siap.
Di sini masyarakat bisa datang langsung, namun layanan prioritas hanya akan diberikan kepada warga yang telah melakukan pemesanan lewat aplikasi pintar.bi.go.id.
Cerita tentang mereka yang belum merdeka dari buta aksara.
Karena Mas Hani, Pak Hani sudah mengatakan, oh Mas Edo.
Pemain yang kalian harus apa ya?
IPA sama IPS harus milih.
Mas Gunawan kenapa nggak mencoba pindah ke gas aja, Mas?

Midah menambahkan, meski diolah secara rumahan,
Oke, Mas Gibran, dengan mencoret anggaran pembelian mobil listrik. Saya Ya. Ya.
Lebih kurang 1,6 juta pengguna jasanya.
Kan kita nonton video Agi, keluarga lu basket bet.
19. Udah sembuh kan? Udah? Iya. Masih lemas? Lemas? Masih lemas, Pak. Masih lemas katanya.
Lampunya pun secara look itu harus berbeda, Cen.
Mengambil semua data-data.
Lebih ke fasilitas dan infrastrukturnya.
Kesuksesan yang diraih tidak terjadi dalam sekejap.
Ini yang di Sabah juga nda mau terima kan.
Ngelihat dari liga besar kan jadinya.
Surprisingly, gue kagetnya secara menit bermain dan secara beban tim, Daniel tuh megang sangat banyak di preseason ya.
Nah, ini yang kemudian perlu ditinjau ulang.
Tidak memiliki kualitas tadi ya, pendukung rem, kemudian ban yang baik.
Iya, udah banyak ceritanya sebenarnya.
Ya itu buktikan ini pemain susah dijaga gitu.
Ini kan tadi ya paling banyak tim itu udah main 11 game gitu.
Kan kita nggak tahu di musim berjalan tuh kita nggak tahu loh.
Perkara pembunuhan Brigadir Yosua akan menjalani sidang vonis di PN Jaksel pada hari ini.
Oke, lu latihan pertama, gue mau lihat kemampuan lu tuh sampai mana sih, sebatas apa.
Kalau sekarang agak sulit sebetulnya, agak sulit juga gitu.
Aven, Dava, dan dua pemain asingnya ya.
Dari Dam ya menurut gue sih ada beberapa game Dam main cukup oke.
Iya, karena mereka sewanya udah berapa setahun kan.
Yang waktu beberapa scrimmage tuh masih kekurangan dari apa namanya.
Gue juga makanya gue nanya ini nih. Soalnya gue liat Instagram lu emang semuanya begitu.
Jadi sudah lebih dari separuh itu berhasil mendapatkan akun pendaftaran.
Antara Pras dan Widi. But yang perlu.
Permasalahan ini. Hal ini juga menunjukkan bagaimana beberapa komunitas terkena.
Apakah mereka punya antisipasi untuk
Nggak Monaco aja yang musim lalu main bagus juga. Ya, I think it's good ya timnya. Semoga.
Ya pastinya akan berpengaruh ya nanti regulasi asing.
Itu kan saat ini boleh dibilang mood pemain sedang dalam.
Nah, sore hari di kawasan Pecinan juga cocok dipakai untuk ngabuburit.
Banyak penumpang kereta api mengendarai motor dari rumah lalu menitipkannya di tempat-tempat penitipan.
Coba nih misalnya ya kalau gue jadi promise ya.
Dan waktu untuk menyiapkannya minimal 17 tahun tadi ya Pak, pada saat mulai sekolah.
Pada semester pertama tahun 2022 mendatang.
Karena itu walaupun kita tidak merencanakan untuk membicarakannya.
Seperti layaknya kita menabung untuk membeli atau mengambil KPR seperti itu. Nah.
Tapi dengan adanya penambahan pemain asing kan.
Mungkin kalau ngomongin Andre Rorimpandey, Andre Adriano kan itu sebenarnya udah matang juga gitu.
Sehingga Golkar itu sudah dipatok untuk mendapat suara 60.
Apalagi ini kita lagi mumpung di Jakarta, kita bela-belain dah.
Yang menerima gelombang masuknya pengungsi Rohingya.
Mudah-mudahan lebih dari 6.500 orang.
Dengan catatan ya lu berlatih sendiri dan bisa mengembangkan talent lu lah di satu tahun.
Yep, mungkin hampir sama seperti lu, cuman gue mau bilang kalau good fight dari sebenarnya dari.
Jadi kalau misalkan kayak misal Raja Wali mereka sudah main 11.
Kayaknya dia mau UPH tapi gagal ya mungkin.
Dan akhirnya bisa beroperasi pada awal Oktober, yaitu 2 Oktober 2020.
Yang kekerasan ini salah satu riak dalam sistem sosial kita yang sebenarnya belum terselesaikan gitu.
Pada 2020, Dirjen Bea dan Cukai mencatat konsumsi rokok penduduk Indonesia.
Dengan pemain-pemain seperti KJ McDaniels mungkin ya.
Jadi sebenarnya hadir ke konser bisa berhasil mendapatkan tiketnya lewat war itu tuh suatu bentuk apa ya?
Rumah lainnya masih tanpa aliran listrik di wilayah itu.
Menurut data laporan LHKPN pada Maret 2022,
Jadi sebenarnya untuk pembubaran dari partai politik sebenarnya sedikit atau minim kemungkinannya.
Anak-anak ini menanti solusi jangka panjang yang perlu segera diterapkan.
Yang lebih pantas masuk ke tim ini tuh siapa?
Namun selama berkuasa, Soeharto hanya menunjuk satu anaknya, Siti Hardiati Rukmana.
Seiring munculnya Gili Pandan ke permukaan, muncul pula hamparan sampah plastik yang rapat membentuk cincin di sepanjang pantai.
Nah, ini diatur dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2000.
Jadi saya sih sebenarnya semua jenis tipe sepeda sudah pernah saya gunakan.
Apalagi mereka field goalnya lagi nggak bagus ya, Cen.
Bahkan Pak Prabowo bilang saya kenal Pak Yusril 40 tahun yang lalu.
Ada timing yang nampaknya dipaksakan, kemudian ada narasi yang dikomunikasikan.
Beberapa nominasi yang mungkin.
Terima kasih Gitami Ningrum melaporkan langsung dari Reservoir di Cilincing, Jakarta Utara.
Tapi yang saya lihat, ini unfortunately ya, saya harus sampaikan.
Ya gue milih kuliahnya memang sengaja yang satu.
Ada kayak diharusin nih moto nih.
Hingga Rp220.000.
Apalagi mereka butuh makan dan sebagainya ya. Nah, gitu.
Unicorn unicorn yang bisa main.
Karena di belakang gedung untuk kebakaran sudah disediakan jalan khusus.
Dan kalau menurut catatan BMKG kan dalam skala sedang ya.
Mungkin terakhir Pak Gema kasih mungkin bisa memberikan tips kepada kami semua terkait dengan memaksimalkan cuan dari trading.
Apabila dari awal kita membangun rumah.
Itu dikonsumsi oleh kelas menengah bawah.
Ada sup. Biasanya orang Jepang kan suka miso shiru yang gitu-gitu ya. Mm-mm.
Kalau partai politiknya bisa lebih sederhana gitu ya yang ada di parlemen.
Soalnya kamu emang ngambil SMA sama kuliah itu berharap dari basket.
Apalagi kalau dia tidak berkaitan dengan syarat syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden.
Bisa kita padu-padankan dengan avatar yang ingin dicocokkan tadi.
Itu kalau gue dari awalan kayak gitu.
Maka untuk mengetahui lebih banyak tentang keamanan m-banking.
Over capacity lapas yang mencapai 400% yang Bapak sudah sebutkan ini tampaknya tidak sepadan, Pak, dengan petugas penjaga lapas yang hanya 182 orang.
Dan menambah suara di kantong-kantongnya.
Kedatangan pemain lokal yang menurut gue jadi.
Jangan kita anggap bahwa semua nasabah itu mengerti atau semua pelanggan mengerti literasi digital.
Apakah sikap negatif ini adalah cerminan dari perilaku orang dewasa di sekitar kita?
Dan yang mempunyai tugas penyelenggaraan koordinasi.
Itu mereka pasti ketika kerja akan istilahnya itu akan ada, ya mesti akan ada tidak semangat, kemudian dia tidak produktif dan sebagainya.
Sementara pengawas telekomunikasi mendorong mereka yang terkena dampaknya untuk menyampaikan isu kompensasi kepada penyedia layanan.
Sebagai uji kelayakan kendaraan.
Di mana juga terjadi dari bulan Januari.
Tapi dia sudah cukup kelelahan karena offense-nya dia cukup carry.
Saat offense Prawira lagi enak tapi Vildan nembaknya nggak masuk.
Antara Prawira Bandung dengan Bima Perkasa.
Lalu apakah fasilitas keamanan tersebut juga memang harus disediakan oleh perbankan untuk kalangan tertentu?
Dan menurut gue Santi Aldama.
Peringkat 3 dan 4 dari masing-masing.
Ya ini salah satu hal yang gue pengen ngomongin juga soalnya kemarin papahnya Fanny.
Artinya ada pergeseran atau perubahan tren pemberitaan mainstream, Mbak Tika?
Agar kuahnya terasa lebih nikmat.
Yang mengakibatkan 41 orang warga binaan pemasyarakatan kita meninggal dunia.
Namun dari sisi eksternalnya juga harus kita perlu perhatikan ya.
Tapi Prom, gue liat di Instagram lu sama di YouTube lu lah tentunya, lu kan ada turunan Afrika ya.
Tipe Widhi itu sukanya kayak gini mainnya gitu kan.
Budaya atau kuliner atau apa.

Yang menyatakan bahwa sosok calon presiden yang diusung oleh Projo adalah Prabowo Subianto.
Memang pantas di posisi ini gitu.
Dia tahu role dia apa di dalam tim ya dia lakuin itu.
Dilakukan. Dan salah satu yang menjadi prioritas adalah sekolah seperti di SD Karanganyar 2 ini.
Sebenarnya gue melihat.
Masyarakat sering lupa betapa banyak industri di pedesaan dan terpencil.
Dan tadi sempat berbincang-bincang dengan pengurus masjidnya.
Pemerintah memberikan pelayanan yang terbaik.
Tapi pool itu juga pool yang benar-benar pool, tidak boleh.
Dan kayaknya responnya cukup bagus juga ya.
Serta desain partai politik yang didesain untuk membentuk kerajaan-kerajaan kecil.
Murah sih, harganya agak miring dari toko-toko lain.
Oke, dan kita patut dukung apabila seorang pelamar itu harus lolos dari seleksi.
Jadi masyarakat masih mengandalkan dapur.
Maka dosisnya dinaikkan 3 kali lipat.
Mahkamah Konstitusi tak kunjung memutus perkara uji materi.
Dan dia juga masih punya Sandi Ibrahim yang tadi kita udah sempat bilang ya.
Karena kalau tidak keliru Pertiwi juga sudah berdiri kan itu Pak Tiongchin?
Dari regular seasonnya udah mulai home away.
Kode-kode nih cawapres nih.
Franz Wagner ini menurut gue sih cukup all round ya.
Kalau jenengan ini diterima dengan tabah sabar.
Sudah dilakukan, yang terjadi adalah remdesivir importnya dari negara yang tidak mengizinkan ekspor.
Apalagi cara mereka menjaga pemain kecilnya.
Membantu narapidana dalam menjalani.
Dan kemudian ditiru juga oleh Bang Ali menjadi Jakarta Fair.
Hong Kong Easter yang tentunya itu. Ya.
Terus kalau ngomongin Antonio Hester yang awalnya gua kira ini pemain biasa aja, tapi ternyata punya apa something different lah dibandingkan Brandon dan juga James Geese.
Pernyataan justru pada zaman Pak Harto.
Kan ini manisnya terasa banget.
Nah, itu kan menurut gue bakal jadi satu pengaruh yang besar juga nih.
Kemarin kan rekornya 2-0.
Gangguan komunikasi ini berlangsung hingga 14 jam sebelum dapat dipulihkan kembali.
Hari ini yang di Sabang dibawa juga ke sana.
Ada yang di luar, ada yang di luar.
Jadi pada saat Anda trading di pasar pun, mau trading komoditi, mau trading daging, trading ayam, atau apa pun, tetap saja ada yang namanya bisnis itu mengalami kerugian.
Yang berisi bumbu rempah rahasia racikan si pemilik warung.
Rata-rata ada 18 ton sampah yang diangkut ke TPA Gili Trawangan setiap hari.
Aduk kacang tanah goreng sampai tercampur rata dengan sambalnya ya.
Momentumnya terlihat ketika lawan Jordan sih.
Begitu ya, dibilang ya nantilah kalau habis pemilu kita bisa diskusikan lebih lanjut tentang soal ini.
Oleh para pemain lokal lainnya di Hang Tuah ya.
Anda bahkan sempat daftar jadi calon presiden.
Apakah dari momen pas kegebok di badminton itu atau masih lama setelah itu?
Ini bisa jadi salah satu pemain yang juga kita bisa nantiin gitu.
Dalam membuat revisi undang-undang yang baru gitu.
PJ gitu tiap musim ya dia selalu pengen jadi juara gitu.
Namun, ada faktor pemicu lain yang membuat keratosis pilaris menjadi lebih parah.
Satya Wacana memang punya peluang untuk.
Ricardo Day kalau nggak salah baru join juga.
Bu pilih oleh klub yang bawah.
Hukum pidana penjara begitu Pak Yasona?
Baik, artinya Tata kelolanya, manajemennya semua.
Dilalui oleh tiga game sih, dua game ya. Ini baru lagi, ini lagi jalan nih game ketiganya lawan.
Jumlah kasus positif yang kian melandai, begitupun dengan kasus meninggal,
Tim terbawah mungkin Borneo terakhir lah biar lebih jos ya.
Akan mencari 8 terbaik.
Atau memang UMN nya butuh juga.
Bagaimana kira-kira penghasilan kita sebanding tidak dengan pengeluaran.
Jadi kita udah ngerti do and don'ts-nya, tricksnya gitu kan. Nah, kalau online itu banyak banget hal yang kita harus pelajarin gitu loh.
Pria yang lahir di Cimahi 5 Agustus 1967 ini lulus dari Akademi Militer pada tahun 1991 dari kecabangan infanteri.
Kenapa kami mendorong untuk.
Ya, Mahardika, jurnalis Transmedia.
Yang kedua, sepeda biasa tidak bisa lewat juga, dilarang masuk gitu loh.
Jadi dia mempersiapkan itu hampir 2 tahun gitu.
Yang diberikan kepada masyarakat pada bulan Januari hingga Juni 2022.
Karena Bapak Handi Santoso itu besar sekali perannya ini dan apa sosok yang baik hati buat saya itu.
Berdasarkan hasil survei sosial ekonomi atau Susenas Maret 2023.
Hal ini dapat mendorong geliat ekonomi dan pasar modal Indonesia.
Guard, Lu Dort bisa menutup guard-guard yang kenceng.
Ya berarti.
Gitu. Sekalipun di TPS ada, di TPA ada, tapi kelihatan nggak signifikan ya, tidak berarti begitu.
Meskipun saat sebagian lagi mengaku membuangnya di tempat tertentu.
Karena kecenderungannya di negara-negara yang karakternya mirip dengan Indonesia gitu ya, multi partai.
Katakan literasi digitalnya belum memadai ya.
Atau tidak pernah ada alasan rasional untuk menemukan angka mulai dari 2009 lalu 2,5% sampai dengan 4% yang digunakan di 2019 dan juga 2020.
Warga pun antusias membawa kucing mereka dalam pemberian vitamin dan obat cacing gratis tersebut.
Yang pertama, kita bisa menghemat air.
Maka dijalankanlah, dibawalah dia berjalan di atas kain kuning.
misalnya katakan saja dia yang menciptakan robot misalnya katakan saja dia yang menciptakan robot
Artinya kita bisa mengatakan bahwa perubahan iklim itu dan bencana alam.
Yang bisa dijangkau juga oleh para teman yang ada di luar Victoria.
Kan gue nunggu dijemput dong sama bokapnya Justin.
Nah, saya sudah laporkan tadi ke Pak Menko.
Itu yang dari Pulau Bali, dari Pulau Jawa semua nanti ke bawah ke sini.
Yang paling ramai dikunjungi oleh warga kebanyakan.
Neraka juga. Ada Australia.
Kegiatan ini sekaligus mengimbau warga untuk menjadi pemilik.
Kalau dua-duanya ini anyep, selesai udah.
Itu nyeri tulang. Jadi rasa nyeri tulang seperti itu. Tapi tidak semuanya nyeri tulang itu osteoporosis ya. Ada
Wahana permainan yang bisa dinikmati setiap hari mulai pukul 8 pagi sampai 5 sore.
Kemudian burung, terus kemudian apa namanya?
Sehingga kita bisa bilang pada saat itu ketika kemenangan Bongbong itu seperti melahirkan atau menghasilkan satu sejarah baru di Filipina. Iya.
Tapi pas aku daftar IPS, mental.
Maksudnya kalau misalnya dia bisa ambil kemenangan gitu.
Kakak tingkat aku di Perbanas sekarang.
Prom lu waktu apa? Kapan papa nggak adanya tuh?
Yang akan menjadi perbedaan di situ gitu.
Terus makanya bingung juga statusnya dia.
Tentang undang undang pemilu kita.
Tapi ya sekali lagi kalau ngomongin PJ di BCL Asia.
Untuk berbincang tentang fenomena bisnis ekspor pasir laut.
Karena apa? Karena yang sekarang udah gak dapet tim itu.
Bang, ini menurut Wak Dolah bagaimana kemudian solusinya?
Beberapa kali hal itu disinggung.
Kepala Ekonom Program Pangan Dunia Arif Husain mengatakan.
Oleh sistem, maka ada kebijakan lain yang bisa dilakukan sehingga calon peserta didik ini tetap bisa mendaftarkan diri.
Jadi kejaksaan sangat paham lah.
Harus kita lihat jauh ke belakang.
Berarti ada 17 pemain rookie yang terpilih di sistem draft rookie combine kemarin dan hanya tiga.
Antara Prancis dan Spanyol sih sebenarnya.
Kemudian tahun 2021 kemarin bulan April kami mengadakan acara Kongres Berkebaya Nasional.
Komite itu saat ini sedang mempertimbangkan lebih dari 400 pengajuan.
Gue harap dia bisa dapetin menit lebih.
Aduh, kok bisa ya? Nah, sekarang namanya teknologi apa sih yang nggak bisa?
Dan juga menghindari dari cedera ya pastinya.
Kita lihat nanti sih sebenarnya dari kedua tim ini bisa sejauh mana.
Isolasi geografis dapat menambah masalah bagi masyarakat pribumi yang.
Apalagi bagi teman-teman yang belum pernah nonton langsung scrimmage.
Dalam pernyataannya, KPK mengungkapkan hasil uang korupsi yang dilakukan oleh ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Bilang sebenarnya bisa berjalan dengan seru dan aman sih.
Tapi ya gue rasa yang tadi gue bilang sih.
Ada Muklis satu tuh pemain rookie nya tuh pemain Undip gue tau.
Dan itu berarti masih ada sekitar 20% upside dari level sekarang.
Bank Indonesia mencatat hingga minggu pertama Januari 2024 aliran modal asing yang masuk ke Indonesia Rp8,61 triliun.
Apakah seorang Dio Lohon masih efektif ya? Karena
Meski merupakan pelopor bakpia, keturunan Mbah Sun justru kurang memahami sejarah penting ini.
Jadi belum ada something big yang gue bisa lihat dari para pemain Kesatria ya untuk dalam case breakthrough year ya.
Kalau saya saran, kalau memang memiliki kemampuan finansial,
Mengikuti jejak Pelita Jaya Jakarta.
Ya, ada gamelan di Kanada.
Bahkan data sudah diberikan juga ke kepala dinas daerah setempat begitu ya.
Jika keluarganya sedang tak di rumah, ia meminta tolong tetangganya untuk membacakan surat yang diterimanya.
Ya menarik soalnya di Fielders anak-anaknya juga banyak yang jadi juga sebenarnya ya.
Makanya harus diberikan antibiotik.
Kenapa benci benar? Kok seolah-olah kita ini busuk banget.
Sekarang over the counter broker banyak yang mengemas dalam produk CFD.
Posisi 2 yang ditinggal oleh Reggie Mononimbar harus bisa.
Serta seller ataupun pedagang.
Broncos ya, yang kita tentu lihat jadi di layar kaca gimana pas. Sorry, sorry.
Untuk jumlah pasien yang tersisa kecelakaan kemarin ya.
Pengalaman mereka, keyakinan mereka, persepsi mereka itu semua tergantung pada sesuatu yang dia lihat di gadgetnya dia.
Bagaimana kerumitan menyaksikan orang-orang sehingga.
Chan, tapi buat teman-teman nanti.
Oke, udah Ferry ya.
Ya, ada ratusan tuh.
Dan hingga sekarang genangan banjir masih tertahan hingga ketinggian 1 meter.
Ini rasanya itu segar, terus manis.
Jadi pemain-pemain yang tadinya nggak dapet menit tuh agak sulit juga menurut gua.
Dorongan dari luar seperti jatuh atau terkena barang berat tertentu, ini tulang bisa patah tiba-tiba begitu, dok?
Tapi jangan seolah-olah menjustifikasi kita itu menyuruh seseorang untuk korupsi.
Maksud gue gitu sih, nggak usah lu, bukannya lu nggak.
Jadi ke depan kita akan mendapatkan lebih banyak data dari laporan-laporan yang keluar.

Cuman yang cukup agresif dalam.
Kalau tadi saya tanyakan itu apa perbedaannya antara fakta dan pertiwi.
Bener kata lu harusnya bisa diambil sama.
Bagaimana sebetulnya SOP evakuasi jika terjadi kebakaran di lapas?
Satu tas saya itu isinya biasanya popok ganti, baju diganti yang darurat.
Apa ya, sangat tertarik menurut gue karena dari sisi point guard juga mereka sangat compact. Ada
Itu kita kerjakan dan kita bisa selesaikan lewat Lebaran.
Gue melihat juga Dior di.
Dan dinyatakan bahwa biaya menangani krisis itu 634 triliun.
Itu punya waktu, punya teman-teman dekat di Indonesia gitu.
Dan pada Indonesia seluruhnya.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
Untuk lolos ke babak selanjutnya ya.
Maka saya ingin ke depan.
Kering gitu. Puntung rokok di Indonesia ini mencapai 19,6 miliar meter kubik.
Untuk tiket masuk, pengunjung cukup membayar Rp20.000 untuk hari biasa dan Rp35.000 pada weekend.
Untuk seorang pemain yang masih muda bisa dibilang ya.
Bisa disembuhkan, lebih bagus bila kita berpikir bagaimana cara mencegah osteoporosis.
Pertama, Menko Ekonomi Bapak Erlangga Hartarto.
Kami ingin agar revisi ini akan bisa mengembalikan KPK kepada posisi yang kuat.
Hanya bisa take away atau pesan antar yang seperti itu.
Siap. Kalau kesempatan tuh datang.
Jadi ini hanya masalah waktu, nanti saya ketemu dengan Mas Gibran juga.
Ya so far sih ya mereka bisa mendapatkan itu gitu di dalam diri si Brandis gitu. Tapi kita
Dan bagaimana cara mencapainya ke sana.
Di season selanjutnya gitu. Walaupun ya.
Gue mungkin jawab dulu ya satu pertanyaan.
Kita dukung KPK melakukan penegakan hukum kepada Pak SL.
Ya itu yang kita tunggu sih. Itu sih kalau gue. Mhm. Ya, ya, ya. Oke.
Tentunya dengan kedatangan pemain baru, pemain mudanya lebih matang.
Jadi memang menurut saya kalau memang akan difungsikan alangkah baiknya.
Bisa menulis, membaca, diharapkan memang bisa menularkan keahliannya juga.
Ya, jadi seperti tadi yang saya sebutkan, biasanya ada rasa nyeri tulang seperti itu.
Keduanya bisa bermain seperti itu, gua rasa sih lokalnya ngikutin ya Wisnu, Chrysler, Agam yang akhir-akhir ini kayaknya pemain.
Itu menemukan bahwa orang yang dia memiliki masalah finansial.
Tahun lagi atau 5 tahun lagi.
Akibatnya Cicadas yang semula sebagai pintu gerbang menjadi area konsentrasi massa.
Jadi tiap daerah itu diangkat konsul.
Ya jadi lebih apa ya, lebih kompak, lebih works pretty well masing-masing tim di Pacific sih. Gue harap sih kayak gitu sih.
Beberapa tim juga akhirnya pindah ke sana.
Sebenarnya dari 2019 awal kali ya.
Mengalami beban yang berlebihan gitu, disebutnya seperti itu.
Apalagi pemain asing lebih banyak kan di lapangan gitu kan.
Dari pemain-pemain lokalnya juga.
Jadi war ticket itu bukan sekedar konsumsi doang.
Bagir dulu baru Julian mungkin ya.
Menegaskan kekuatan dinastinya, adik ipar Jokowi yaitu Anwar Usman.
Karena belum ada layanan porter, untuk itu para penumpang dihimbau untuk membawa barang hanya 3 dengan maksimal berat 20 kg.
Proses pengangkatan tubuh Fajri akhirnya bisa dilakukan.
Gitu. Gue melihat Rio DC yang tadi belum kita sempat mention.
Itu kenapa tuh? Pindah ke Malang kenapa tuh? Dari Jakarta ke Malang tuh?
Terakhir momen sungkem putra Presiden Joko Widodo.
Sepanjang ada perintah di Undang-Undang Dasar itu merupakan hak pengatur undang-undang.
Ya dulu ini juga tempat prostitusi kan terkenal di Bandung ini.
Lalu Indra Muhammad pun baru sembuh gitu.
Kayak misalnya pertama shifting demografi.
Bisa menyelamatkan ini ditaruh di lemari di ruang sebelah guru itu di bagian Teratas. Paling atas. Tetap paling.
Kita hari ini lagi pakai Flores Kelimutu untuk yang campuran susu.
Kalau dari SM sih.
IBL sebagai perantara aja gitu ya.
Berapa kali kalah di liga lokal gitu. Tapi kalau gue pribadi melihat yang paling menarik ada dua.
Bermain di national team.
Menjelajah ke tempat eksotis di pedesaan menjadi salah satu daya tarik bagi wisatawan.
Jadi starter tuh ketika game 3 ya pak?
Chance untuk Ansu punya peran lebih lah di PJ.
Apakah osteoporosis bisa sembuh, dok?
Presiden melakukan kejahatan berat lainnya.
Ke Ramon dari Dewa United sih kalau misalkan.
Tapi ya kita nggak tahu nanti selama berjalannya.
Pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka diunggulkan dalam hasil hitung cepat sejumlah lembaga.
Karena sebelum sini pun saya di.
Lu di Senayan aja ya, gue belum pernah foto di Senayan, tapi gue liat tuh emang Senayan kan gak banyak itu lampunya.
Selamat pagi, Mas. Salam sehat.
Nah ini kalau gue denger di podcast sebelah nih.
Biar tambah oke, kita pakai hanbok atau pakaian tradisional Korea dulu ya.
Katanya pilihan brokat, pilihan tile sama kain-kain yang lain itu lebih lengkap, lebih banyak dan harganya lebih murah. Lebih luas. Iya.
Ada Mas Junas juga di broadcaster gitu.
Beberapa negara maju tentunya lebih apa?
Yang kedua, itu ada salah persepsi yang katanya dipisahkan karena road bike katanya kecepatannya 40 km per jam.
Menantu Jokowi, Bobby Nasution sebagai Wali Kota Medan.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ya semoga aja dengan datangnya Kendrick Nunn ini bisa menambah daya gedor aja sih menurut gue ya.
Kehadiran anak akan memberikan kebahagiaan bagi sebuah keluarga, apalagi keluarga muda yang mengharapkan anak pertamanya.
Hal-hal yang sifatnya open legal policy, hak pengaturannya berada di dalam pembentuk undang-undang.
Ketika orang-orang itu pindah untuk belajar.
Dan dijual mulai dari harga Rp7.500.
Ya lu kecil tapi lu nggak bisa bawa bola.
Dan beberapa pemain lokal yang udah nyetel gitu.
Tapi kalau saya melihat sebetulnya isu soal Sambo itu sudah mulai turun percakapannya ya.
Bahkan media Prancis menyebutnya bahwa Lausanne Opus menyebut Indonesia sebagai tim pengacau di Piala Asia U17.
Pilpres, pemilu DPR, pemilu DPD harus pada satu hari yang sama.
Nama sama email ada di website kita ya.
Kompetisi IBL yang cukup panjang.
Yang sebenarnya lagi oke nih, berada di track yang bagus.
Yakni antara Rp50.000 hingga Rp150.000 perharinya.
Wb tuh bener bener gak ada sama sekali gitu.
Light lah gitu. Iya. Iya.
Kalau gue ngeliat Michael Qualls ada sedikit yang.
Atau band luar ketika lo nggak tahu lagunya tapi lo suka desainnya nggak apa-apa.
Dua big man pemain asing yang.
Wawasan yang maksimal ya.
Sejak terluka pada kaki kanannya setahun lalu.
Pada acara penguatan anti korupsi untuk penyelenggara berintegritas atau Paku Integritas di kantor KPK Rabu malam,
Teksturnya renyah, pedas, manis karena ada gulanya.
Ini biasanya asuransi yang memang diambil oleh perusahaan itu menjadi fasilitas bagi karyawannya.
Ya, it's a good sign buat Kelvin sih menurut gue.
Modal bagus karena ketika mereka dalam proses build up selama.
Badan Pusat Statistik pernah mencatat angka buta aksara di Lombok Tengah mencapai 18.
Di sini, sajian kepala kambing dijual mulai dari harga Rp150.000 hingga Rp250.000, tergantung dari berat kepala kambing.
Mungkin ada sumber dari Peduli Lindungi.
Terus kita punya inisiatif.
Based on game terakhirnya Widi lawan NSA sih.
Karena akarnya terus dijaga dan dipelihara.
Mesti dikontrol dari pemimpin tertinggi.
Misalnya mau cari ngasih orang banyak kok uangnya cuma segini.
Kalau soal relokasi, kami punya banyak tanah di Tangerang.
Dan gak kaget kalau misalnya di akhir musim nanti dia.
Terakhir akhir tahun di FIBA apa FIBA.
Tak hanya orang dewasa, hasil riset kesehatan dasar 2018 Kemenkes menyatakan
Memang kan sebenarnya musiknya ini kan dia itu-itu aja.
Prastawa, Adi itu satu angkatan tuh dia salah satu yang terbaik.
Dari lain kayak Pak Anies Cak Imin itu, Pak Cak Imin juga latar belakangnya NU dan Mas dan Pak Mahfud juga NU kan. Tapi ada juga yang bilang menganggap kalau Pak Mahfud kan bukan NU darah biru. Gimana, Mbak?
Dan dia tahu role dia di tim tuh seperti apa sih.
Yang sebanyak 2,48 juta.
Tindakan awal saat ini tentunya perbaikan keadaan umum pasien ya.
Kalau misalnya kita lihat musim lalu, kayaknya pemainnya itu itu aja.
Bisa pelonggaran semua, ekonomi juga bergerak semua.
Komentar atau cuitan masyarakat Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kedua anaknya pun terjun ke partai politik.
Bukan pemain-pemain negro gitu ya. Kalau gue lihat nih unik juga nih, apakah nanti bakal cocok atau enggak.
Secara terbuka, Taufik Hidayat, kuasa hukum Abdul Haris,
Apa dari segi skills, pengalaman, dan fighting spiritnya juga masih dia bawa sampai.
Untuk masuk ke ini ya, baru masuk, baru mulai SMP kelas 3 tadi, kelas 2, kelas 3 ya?
Sehingga memungkinkan membuka sumbatan keratin pada kulit.
Iya, selama ini kan semangatnya menaikkan angka ambang batas parlemen itu.
Apalagi Coach Koko juga udah cukup, bisa dibilang cukup lama ya.
Bisa mengakses cuti orang tua yang sangat lebih panjang daripada sebelumnya.
Terima kasih Mas Huda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Dan harapannya kalau tadi gue sepakat yang Abu bilang mungkin.
Mengikuti rekayasa kereta atau membatalkan tiket keberangkatan.
Karena setiap anak-anak itu makan siang, mereka akan diberikan pemahaman dari mana makanan tersebut, dari.
Tujuannya apa? Misalnya saya tidak punya waktu untuk datang melihat runway, tapi pengen beli bajunya.
Harus ada proses hukum, harus ada pelaporan dengan teman-teman di kepolisian.
Apa nih? Apa dulu nih? Ya, maksudnya ngobrol-ngobrol gini kan pertama kali mungkin, apalagi basket ya.
Di episode-episode sebelumnya gue udah sempet ngomong bahwa ini dua pemain ini tuh kayak.
Walaupun ya di game ketiga kemarin gue inget Vincent hampir di bawah hampir double digit gitu ya.
Di mana mungkin ada kondisi-kondisi tertentu yang memang membuat kita tidak bisa memilih semua side job yang ada.

Kalau terminologi terbaik mungkin tidak mudah ya kami menetapkan gitu ya.
Yang sebenarnya dibilang cukup sukses juga di NBA ya. Walaupun memang umur di NBA-nya nggak.
Jadi gugatan ini untuk batas usia capres cawapres.
Menurut gue cukup jauh ya dibanding West Bandit.
Dan artinya sebenarnya robot trading itu.
Apakah Partai Garuda masih yakin MK akan mengabulkan gugatan?
Kita udah pernah analisa juga bahwa memang kelebihan dan kekurangannya Antonio Hester ini.
Yaitu Julian Kalias yang menurut gue.
Siapa yang jaga Foster, abis tuh Prawira.
Mukanya anjing. Pokoknya dia enggak, tapi dia dia legend di basket Spanyol tuh, dia cukup legend gitu. Udah cukup lama kalau nggak salah dari
Di awal yang kita bisa bantu apa? Nah, di tahun-tahun berikutnya kalau membawa manfaat bagi pemerintah daerah, mari Digandeng gitu ya, ikut menyumbang PNBP bagi peningkatan pelayanan itu sendiri.
Walaupun ada Kelvin, ada Falconi, itu lumayan lumayan membantu lah sebenarnya. Nah, ini pertanyaannya sama loh.
Dan kebijakan yang diputuskan oleh Presiden dalam sidang kabinet.
Waktu itu sudah dibahas di Komisi 2, sudah dibahas di DPR gitu ya.
Ya, saya sih bukan cenayang sih ya Mbak ya.
Gitu. Padahal dia beberapa kali nembak pun masuk gitu. Emang dia memang playnya pengen seperti emang dari dulunya apa pengen banyak assist atau gimana. Tapi ya gue rasa. Ya.
Brandon dengan kemampuannya gitu.
Ya walaupun masih ya kita tahu akan tetap mendominasi di IBL.
Mereka punya deadly pick and roll sih.
Iya, baru saja kita mendengarkan keterangan di hadapan
Tapi kita tahu banyak yang misalnya pindah ke Partai Umat.
Kalau PP ini akhirnya betul-betul direalisasikan?
Dengan harga jual Rp4.000 sampai Rp10.000, kue leker bisa sebagai oleh-oleh dan juga camilan keluarga.
Ketika ada pameran, ketika ada kompetisi olahraga, masyarakat hadir.
Gue lihat memang dia punya potensi untuk bermain di.
Tepatnya setelah menjalani 2 game di grup B.
Antusias warga seperti apa sih Bu yang udah datang booster ke sini?
Selain berfokus berjualan secara online, Ian juga membuka outlet.
Tadi kita sudah bahas soal fasilitas kesehatan, rumah sakit, dan juga nakes.
pokoknya game kemarin ya ada kayak
Yakni memberikan literasi dan inklusi keuangan dan memberikan program untuk menjangkau investor di daerah untuk mendapatkan akses ke bursa.
Laporan itu menemukan bahwa proporsi rumah tangga di Gaza yang terkena dampak kerawanan pangan.
Tapi waktu itu pemerintah yang keberatan untuk dilakukan revisi.
Maka gue percaya kita bisa juara.
Jadi dari sisi kebijakan ekonomi dan lain sebagainya pun juga diharapkan akan lebih smooth transisinya apabila terjadi satu putaran.
Silakan mencoba bertanding melawan robot catur yang ditampilkan dalam Java Chess Festival 2023 yang digelar di kawasan Senayan, Jakarta.
Ross ini, gue lihat di tiga pertandingan pertama dia di BPJ cukup menjanjikan dalam arti.
Namun jika gangguan mental masih tergolong ringan, maka akan menjalani perawatan di RSUD Taman Sari.

Selalu kolektif dalam menyerang maupun bertahan gitu.
Ekonomi semua negara, karena harga minyak pasti akan naik.
Bukti yang paling baik, kita tunggu nanti sebulan.

Dan gue gak tau ya, dia kayak agak mungkin pengen menunjukkan sesuatu gitu ya.
Efektif sih, tapi lama-lama kayak bosen gitu lah, karena kayak di rumah aja gitu.
Sampai ketemu next episode.
Melawan si Wacana. Satya Wacana.
Ada Pelita Jaya dan juga Prawira selaku juara IBL musim lalu.
Sebagian desa pesisir pasti akan.
Yakni bantuan pangan yang diberikan dari pemerintah kepada masyarakat miskin.
Ada bencana alam yang luar biasa besar.
Kalau yang laku online itu barang-barang yang untuk murah lah, yang pasaran.
Setiap pertandingan tuh dari 5 asing, dalam konferensi pers kemarin ya, dari manajemen PJ akan
Dari Pasar Badung menuju Pasar Kumbasari.
Berbeda halnya dengan Estonia yang justru memperpanjang pembatasan bagi semua orang yang ingin masuk ke sana.
Itu pada waktu kabinet Pak Ibu Megawati.
Jadi kalau bicara das itu bukan hanya di sungai saja.
Soceng atau social engineering ya, akibat social engineering atau apa istilahnya penipuan ya.
Berarti dijual dia udah nggak laku lagi.
Untuk melawan Amota Hang Tuah ini karena memang.
Bermain juga akan di Jakarta ya di pertengahan April nanti. Iya, betul. Betul. Di putaran keduanya. Betul, betul, betul. Jadi mungkin
Lalu langkah awal seperti apa yang harus dilakukan, Mbak?
Jadi kayak lumayan disayangkan aja sih buat pemain lokalnya.
Kemudian juga perbaikan atau penambahan terhadap lounge atau ruang tunggu dan sebagainya.
Dari perspektif cost-nya ini akan lebih bisa lebih rendah ya, sehingga tentunya diharapkan tadi dampaknya kepada pemilu yang tadi yang paling penting adalah ketidakpastiannya akan semakin cepat selesainya.
Sirkuit bertaraf internasional dengan panjang lintasan sekitar 4 km ini masuk dalam kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Sampai jam berapa nanti malam keluar lagi dia ada.
Udah tadi ya Vincent bilang asingnya udah.
A itu kan layanan unggulannya memang antar provinsi.
SEA Games juga. Jadi kita off setelah.
Dan itu Bridge Monitor itu juga melihat kekayaan dia sudah semayan tinggi kan.
Cuman ya gue melihat, gue mendengarkan dari wawancara dengan Akeem Scott kemarin sama podcast pemain cadangan gitu ya.
Soal match up antara pemain atau.
Sejauh ini bagaimana sentimen warganet plus 62 mengenai fenomena Bjorka? Kalau kita lihat, ya saya lihat memang ada perubahan ya. Pertama.
Ya gue mau tauin basket tuh ada.
membantu pertumbuhan dan penyelesaian anak anak dengan baik baik saja
Hindari penggunaan produk parfum, skincare, atau body lotion.
Dan kami harapkan tentunya masyarakat saat ini yang menggunakan LRT Jabodebek.
2000 karena ketahuan hendak menyelundupkan narkoba ke London.
Kenapa sangat menonjol di Borneo ya.
Kuliah. Sekarang semester berapa sih lu?
Dan ini juga menjadi apa ya, satu-satu catatan juga Indonesia memiliki satu wakil.
Masya Allah. Nggih.
Ya, jadi saya kalau berapa kali saya dikasih jabatan, itu saya nggak pernah tasyakuran.
Di situ menunjukkan bahwa ada unsur kampanye di dalam kalimat kalimat tersebut ya.
Yang akan bisa jadi breakthrough year ya Allen.
Jedanya kan sebenarnya kita udah jeda dari kemarin-kemarin kan, di bulan puasa dan sampai lebaran nanti gitu. Oh.
Sejumlah warga mengaku melakukan vaksin booster untuk bisa mudik Lebaran.
Terutama ketika ada pesanan.
Betul. Jadi mungkin sekarang kita akan bahas apa dulu nih, Chen?
Ya, di tengah Pasar Badung di lantai 4 ini saya mencoba, katanya sudah sangat terkenal sekali.
Justru terjadi pada satu minggu menjelang.
cuma opsi utamanya gak selalu score
Kalau gue ngelihat jadi.
Itu waktu itu yang ngomong lebih banyak.
Tentunya sangat kayaknya cepet banget ya Chen ya. Baru beres musimnya tiba-tiba udah mulai.
Bahwa kami ingin membawa kepentingan anak-anak muda.
Kita sama-sama bahas apakah memang sudah diperlukan untuk penambahan perjalanan.
Oke, sekarang kita hitung 4 jam plus.
Dan berapa kali ketemu, jawabannya seperti itu.
Di Indonesia, apa di negara di luar US.
Tetapi mulai pagi hari ini, sebenarnya sebelumnya Dinas Pendidikan juga sudah menginformasikan bahwa.
Terus tim yang selanjutnya itu yang harus diwaspadai sih dari tim Thailand ya.
Kini diampu oleh sang anak mantu, Mbak Nani.
Proyek nasional pembangunan kilang grassroots refinery membutuhkan lahan seluas 1.050 hektar.

Jadi ada memang dugaan dugaan seperti pengalihan.
Surat itu harus ada persetujuan dari.
Game pertama lawan High Tech ya kalau nggak salah, dia tuh bisa
Terus peaknya masih tetap sama gitu kan.
Investor pun juga mencermati bagaimana kondisi fundamental yang tadi kami sampaikan.
Sempat makan, Bu. Untuk seorang atlet.
Namun, pada kenyataannya justru jadi kendaraan keluarga politikus dan pengusaha.
Tidak bisa sembarang juga memberikan penugasan pada seseorang.
Nampaknya sudah kelihatan hilalnya begitu ya, Kang Saan.
Sementara residu atau sampah yang tak layak daur ulang hanya teronggok di TPA.
Kalau kita mulai baru setelah anaknya lahir setahun atau 2 tahun, malah akan kepotong lagi 1-2 tahun kan sebelum dia masuk pendidikan tinggi atau kuliah.
Kamu tuh kalau mau basket harus serius.
Mengerti apa kekurangan dia.
Hasan Makarim membuktikan bahwa ajal itu betul-betul di tangan Allah.
Dua di antaranya anggota Polri dan 125 yang meninggal di stadion.
Tapi sedikit Ci sebelum masuk ke pembahasan selanjutnya.
Hari ini episode ke, gue sampai lupa lagi 100 berapa nih berarti sekarang ya, Bo ya?
Jadi tidak salah jika kawasan Pecinan bisa dijadikan salah satu lokasi ngabuburit warga ibu kota.
Game gitu. Jared Shaw dan Brandon Francis kayaknya unstoppable gitu ya. Hmm. Siapa pun lawannya mereka selalu bisa menunjukkan kapabilitas.
Begitu juga dengan memberikan bantuan bahan pangan.
Bagaimana keseruan dan juga antusiasme dari mahasiswa yang menyaksikan Nation Fest pada hari ini?
Salah satunya dikerjakan dengan cara yang masih tradisional.
Dengan komposisi garis kemiskinan makanan.
Keduanya sih gue agak kaget sih karena.
Sebetulnya kami tidak menyebutkan angka, tapi kami menawarkan formulanya.
Berarti masih menanti berarti ya?
Dan gimana memperlakukan raja ya?
Sewa Baju by Delina selalu kasih kemudahan buat aku.
Dengan kualitas dan harga yang bersaing, beragam produk dari Sentra Keramik Pleret masih jadi pilihan utama para konsumen.
Tapi Pak Ikrar tadi juga disampaikan bahwa anggaran ini fantastis begitu.
Apakah masih ada kerak-kerak yang membandel?
Jadi orang hanya melihat ya Gambir itu dekat dengan Monas.
Kemudian mereka agendanya akan melahirkan secara normal atau sesar.
Data tersebut menunjukkan ekonomi Indonesia relatif lebih resilient dibandingkan dengan beberapa negara lain di ASEAN, Uni Eropa, dan Amerika Serikat.
Saya memfasilitasi, saya mengawasi supaya terpilih secara demokratis, itu yang kita hormati.
Mengikuti tren fashion agar produk sewaannya bisa dilirik lebih banyak konsumen. Ia pun jarang.
Biasanya telinga sakit gitu kan ya.
Oke, dan program ini merata ya di seluruh prefektur yang ada di Jepang?
Memang sudah levelnya di situ gitu.
Maka mahkamah enggan untuk memutusnya.
Pengadaan mobil dinas ini tidak timingnya tidak tepat ya.
Bagaimana orang yang dalam posisi itu harus.
Sepertinya Barcelona memang harus.
Menurut saya mereka bisa bertahan sampai akhir babak pertama tidak kebobolan itu sudah bagus ya.
Lu bukan anak gigs banget lu kalau lu nggak pakai baju Crooz.
Terus tiba-tiba mereka datang ya.
Saya beri contoh misalnya untuk yang Rp200.000 itu ya.
Dari pihak ketiga itu sangar-sangar.
Salah satu jenis kaligrafi tertua.
Sangat seru gue melihat kayak ada clash setelah pertandingan dari coach David Singleton yang ibaratnya kalau gue lihat dari wawancara ya sama main basket.
Belum waktunya, masih harus ada 1 atau 2 tahun lagi maybe untuk mereka bisa lebih pantas dalam tanda kutip ya.
satu asingnya dikeluarin satu asingnya dikeluarin satu asingnya dikeluarin satu asingnya dikeluarin
Kondisi psikologi narapidana di dalam lembaga pemasyarakatan.
Jadi nggak cuman kayak.
Keberadaan preman ini membuat wilayah Cicadas semakin mencekam.
Sampai dengan maksimal sebelum seri terakhir itu dimainkan.
But mungkin gue bergeser.
Boleh dibilang cukup menakutkan ya.
Lalu untuk mencegahnya, terapi apa yang mungkin bisa dilakukan agar kita sudah mengetahui?
Ada teman-teman dari Prawira Family yang bakal datang.
Karena gue lebih, gue kayak mungkin gue lebih.
Ini nih yang membuat saya selalu salut kalau lagi kulineran yang otentik ataupun juga legendaris.
Nah, suara yang terbuang yang sampai angka 13 juta ini.
Mungkin pembahasan dari pemain lokal ya sudah cukup ya.
Biar flow-nya tetap jalan ya.
Oh, bukan, Pak, bukan hanya perut saja.
Dapat tiket yang pertama, kedua harga tiket mungkin bisa naik juga gitu kan. Yang ketiga.
Mereka harus putar otak bagaimana cara mengolah sampah botol kaca seperti ini.
Sasaran penghapusan kemiskinan ekstrim.
Mereka sempat bisa take the lead dan juga bisa control the game.
Kalau Anda baru ikut asuransi kesehatan pribadi sekarang,
Dentuman alat musik yang tak kalah unik, yakni terbuat dari sepeda bekas.
Edo Ekariski, Andra Anhar, Jakarta.
Tapi kemudian terlupa kita bicara soal manajemennya, kita terlupa bicara soal penegakan hukumnya.
Hal ini karena adanya penumpukan keratin pada pori-pori kulit.
Hanya pemain asingnya kan bagus ya. Pemain asingnya bagus.
Maksudnya apa yang mesti diminta segala macem gitu-gitu kan.
Pemandangannya hari ini kita akan punya dua sistem transportasi publik.
Kalau kita mencoba merefleksi pada sejumlah negara menjadi tuan rumah Piala U20.
Saya pertama kali menyaksikan pemilu tahun 1971.
Grup lumayan neraka nih karena ada si juara dari Mongol, terus ada si apa? Ada High Tech yang lumayan
Hakim menyatakan belum siap dengan putusan untuk dua terdakwa kasus obstruction of justice.
Lah gitu. Ya. Ya. Nah, cara apa?
Gak pernah sempet merhatiin game mereka tapi.
Berapa lama tuh, Bo? Kalau dari IBL sih enggak, IBL tuh sebenarnya. Ini ya, Bu ya?
Bahkan di Satria Bengawan Solo ada Nuke sama ini kan.
Menkes bahkan bicara perihal tekanan selama menangani pandemi COVID-19.
Cukup baik gitu gue melihat dari.
Kalau lu ke gigs nggak pakai Cruise itu kayaknya ada sesuatu yang kurang menurut saat itu ya. Iya.
Belum top 4 ya. Pemain-pemain yang tadi gue.
Tim-tim besar kayak Real Madrid, Panathinaikos.
Kemudian ya fluktuatif ya, fluktuatif biasanya kalau hari-hari biasa itu sekitar 3 sampai 6 jutaan.
Daniel Wenas udah kayak LeBron James ya.
Macam kan sudah macam ini di apa namanya?
Satu data yang ternyata tidak terbaca sistem, kemudian ternyata mereka tidak bisa membuat akun.
Tapi kekinian karena mulai booming lagi.
Anak Daro duduk beralaskan daun pisang.
Cuma nggak sampai yang tingkat kayak nasional, profesional tuh kagak.
Ya, sampai ketemu lagi di episode berikutnya.
Itu ada nomor telepon, nama, alamat, tanggal lahir.
Walaupun ada namanya, cuma kan gak dimainin juga gitu kan.
Pengen foto nih cuman pengen foto di IBL.
Kan kadang untuk koneksi Bluetooth bisa lepas gitu.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh pemerintah.
Oke, berarti kalau dibilang mulai basket lu di smp kelas 2 dong?
Pengaruh juga sih maksudnya pengaruh dia.
Maksudnya dalam artian pemain pemain yang matang itu banyak.
Apalagi dia juga komunikasi sama pemain asing bagus.
Tapi gue penasaran deh, kan lu tadi bilang syuting pas SMP ya yang dari.
Terus hidangan kedua, ayo berputar.
Mereka paling banyak itu sebetulnya melihat dari bahasa ya.
Ya nanti kita nantikan. Tapi sejauh ini yang masuk ke Prawira tuh menurutku cukup pas. Cukup pas. Falconi.
Ya, ini ada persoalan sendiri mengenai angkutan umum.
Bappenas mencatat jumlah penduduk dewasa Indonesia yang mengalami obesitas.
Bersama pemain-pemain yang notabene punya level permainan di atas mereka.
Sekarang dia nggak ada yang nampung, bingung kan?
Nah, habis itu ya aku masih mikir gitu kan.
Seperti menguatkan fondasi keuangan.
Foul trouble sehingga menit bermainnya agak berkurang ya.
Level yang di luar IBL gitu.
Program ini merupakan pengejawantahan amanat konstitusi.
Jadi bukan kepentingan pribadi sebenarnya.
Itu udah beda banget sih apa yang diterapin sama coach yang baru ini.
Istilahnya dibawa dengan Satria Muda gitu.
Ke generasi bawah dan atas, bahkan hingga lebih dari dua generasi.
Tidak sekuat MPR sebelum amandemen.
Yang kemudian harus paling bertanggung jawab?
Sudah berada di jalur, jadi saya akan segera bergabung dengan.
Mengaku ingin leluasa berbelanja di awal Ramadan ini agar tidak berdesakan.
Buka sejak Desember 2022, ratusan penjual menjajakan beragam menu yang menarik, membuat tempat ini selalu ramai dikunjungi.
Saya sebagai Bendahara Umum DPP menyatakan membantah bahwa tidak ada aliran.
Karena melihat sepanjang pertandingan kemarin.
Masuk dikasih garam, besoknya langsung dijemur.
Gue senang yang simple sama yang ketika gue pakai gue ngerti maksudnya apa gitu. Iya.
Nah, sekarang ini selain kuantitasnya yang langka,
Ya, correct me if I'm wrong, tapi setahu gue kita belum ada wakil selama kurang lebih 25 tahun lebih ya.
Oke, artinya sisa 3 juta setengahnya itu sekitar 3 juta vaksin Moderna.
Dinilai dari karyanya aja, tapi dari kualitasnya tuh.
Padahal sebenarnya ruang tunggunya itu kosong gitu kan.
Banjir akibat jebolnya tanggul yang memisahkan Sungai Wulan dan warga Kecamatan Karanganyar Demak ini.
Terjadi dan juga belum juga terselesaikan.
Otaknya sendiri dari robotnya itu menurut aku oke.
Itu sih kalau yang lagi kepikiran di gue ya.
Vina Nabilah, Indra Raharja, Jakarta.
Melihat bahwa 1.000 orang ini pasti membutuhkan 1.000 baju kurang lebih kan. Jadi saya melihat
Bagaimana mencegah hal itu supaya tidak terjadi, Pak?
Karena seperti yang kita ketahui banyak perusahaan sekarang multinational company yang sudah melakukan background BI checking atau background hutang ya.
Total modal asing yang masuk bersih di pasar SBN mencapai 1,79 triliun rupiah, pasar saham 2,40 triliun rupiah, dan SRBI 2,73 triliun rupiah.
Ya walaupun kita belum tahu menit bermainnya seperti apa gitu.
Oke. Salah satu tim yang menurut gue.
Dan juga kalau kita membandingkannya dengan negara-negara lain di sekitar kita.
Tradisi ini dipercaya akan membuat anak daro tampil cantik saat menikah.
Ada keterlambatan petugas dalam membuka kunci pintu-pintu sel?
Artinya pool-pool ini juga harus bisa dilindungi selayaknya terminal.
Terima kasih Pak Tony sudah bergabung di Secret at Newsroom kali ini.
Tapi yang harus dipersiapkan adalah lutut.
Dan rata-rata mereka akan menonton untuk tim kesayangan mereka sampai satu bulan.
Ini bentuk dia support terhadap band yang dia suka.
Untuk mendorong semakin masyarakat bisa bergerak menggunakan transportasi umum.
Riwati, ibu Fajri, mengaku anaknya mengalami obesitas.
Katanya memang itu Santerra punya arti, yaitu kita punya lahan atau sebuah tempat yang indah di muka bumi yang di situ banyak tumbuh bunga-bunga indah.
Itu nggak rasional kalau misalnya kok balap sepeda di dalam kota, itu aneh ya gitu. Jadi cukup sepeda road bike.
Nah, bagaimana Anda melihat sistem penilaian ini?
Hari ini kita akan bahas tentang rookie, rookie recommendation dan draft rookie tentunya. Dan di
Iya juga ya, bener sih.
Iya sama gue juga kan Prawira kan legion gua.
Setelah 2 tahun pandemi, pelonggaran pun diberikan pada acara yang menimbulkan kerumunan.
Kalau ngelihat Trans mainnya kayak gitu.
Ya, jadi kalau terkait dengan tarif tentunya ini adalah kebijakan dari pemerintah ya Mbak.
Nah, masih ada nih tempat wisata lain yang juga memiliki konsep kastil.
Jadi masih motif ekonomi masih besar ya.
Oke, umumnya adalah lebih banyak male ya.
Dan ini kalau menarik dengan cerita lu di high school gitu kan.
Hadap kanan, hadap kiri. Gerak! 68.
Dan di game lawan Arab juga.
Tidak terkait dengan vaksinasi COVID-19.
Itu banyak perusahaan yang apa namanya?
Dan suaminya adalah buruh serabutan.
Larangan ekspor gandum India berdampak pada pangan Indonesia.
Resmi rekening partai bahwa kami tidak pernah menerima aliran dana.
Untuk mengetahui keseruan Nation Fest hari ini sudah bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia,
Terakhir kali Indonesia jadi tuan rumah balapan Grand Prix adalah pada tahun 19.
Cuman yang masih kurang itu adalah kalau pertama itu adalah bagaimana sudah dibuat bagus, penumpang itu mau menunggu di terminal.
Kalau saya melihatnya dari apa ya, dari sisi kualitas apa ya, kualitas hasil yang dihasilkan dari pemilu itu sendiri.
Belum sesolid pemain asing yang lain gitu.
Oke, Prom, thank you banyak ya Prom, waktunya Prom ya.
Bang Rizal mungkin punya cerita nggak sih apa kenangan?
Yosua untuk di tim ini gitu.
Sementara harga tiket masuk untuk dewasa pada hari biasa adalah 30.000 dan pada akhir
Maka dia berpotensi untuk tidak bertanggung jawab dalam pekerjaannya.
Sepak sama sepatu, botol minum.
Dengan alat ini, mesin sepeda motor bisa dinyalakan dan dimatikan melalui smartphone dengan jarak maksimal 20 meter.
Dan juga oleh beberapa pemain yang tampil di klub-klub Prancis, kemudian Jerman dan juga Spanyol.
Tapi ya gue melihat juga tim lainnya seperti Tangerang Hawks.
Waktu itu kan anak masih kecil-kecil ya.
Memang Prawira needs him gitu. Cuma ya kelihatan terlalu.
Fokus sama sepatunya itu. Sepatunya lokal.
Satu grup dengan High Tech, terus XAC Broncos dan juga satu lagi Android Singapura.
Pertama, tumis bawang merah yang telah dihaluskan.
Apalagi Rafael juga sudah bisa main lagi.
Artinya bahwa kalau hanya diserahkan kepada pendidikan di sekolah ya anak-anak sangat sangat sulit ya.
Kenapa TikTok dan Instagram itu sangat besar?
Tapi oleh seluruh pemerintah di dunia.
Selalu ada masalah dalam kehidupan rumah tangga mereka.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk. Balik lagi.
Kita ingin mengembalikan agar KPK berwibawa lagi secara legal seperti dulu.
Ribu itu dari orang tua sampai bayi.
Tadi gue udah sempet bilang juga ya pemain lokalnya ini gitu.
Tak lengkap rasanya berwisata ke Lombok tanpa menyambangi pulau-pulau kecil di sekitarnya.
Kan memang dia school base.
Kemudian si Jul dia rapper kan.
Pileg itu ya ada DPD, ada DPR RI, DPR provinsi, kabupaten kota.
Terlalu panjang. Di 2019 kemarin kan dia pindah ke Euroleague sama Bella Barcelona.
Kita kemarin sempat ngobrol.
Nah, ini pemerintah juga kalau saya tidak keliru.
Untuk dosis pertama sudah mencapai 90.
Iya, iya, iya. Gue tuh bingung kalau ngelihat BPJ dan ngelihat Pasifik yang secara kualitas mungkin nggak jauh beda ya.
Tapi tidak melihat ini politik.
Itu anggarannya besarnya itu adalah 11 triliun rupiah ya.
Melihat kalau dari cara mereka bermain, cara mereka berorganisasi, cara mereka komunikasi. Ya.
Jadi cuma sampai di situ.
Yang pasti akan terjadi penambahan dalam pos pengeluaran karena adanya tambahan tanggungan atau anggota keluarga.
Kalau misalnya amit-amit ada apa kita mau ke mana kan masa gitu kan.
Maka selalu kalau terjadi krisis di bidang ekonomi.
Di putaran 2 nanti akan bertemu dengan
Akan selalu ada puntung rokok di balik batu.
Jadi apabila rambut calon pengantin ini sulit ditata atau dipotong kondenya,
Karena yang untuk dana kelahiran anak ini sudah tidak bisa ditunda lagi.

Ini kali ya, kesiapan tim kali ya.
Diharapkan bisa meningkatkan imunitas serta mengurangi resiko penularan COVID-19.
Catatan untuk Gen Z dan milenial.
Dan bagaimana sebenarnya pengambilan keputusan untuk penetapan tarif ini?
Setahu gue Indomaret jeans itu cuman yang di laundryannya doang.
Gue ngeliat, gue sih nggak begituin ya.
Indonesia Cup, apakah ada perubahan?
Penjualan tiket konser tur dunia Blackpink bertajuk Born Pink dimulai hari ini.
Di Indonesia itu sebetulnya club base.
Agus Harimurti Yudhoyono, mantan perwira TNI Angkatan Darat ini
Dia menyebutkan tadi nih yang Vincent bilang pelatih barunya ini kan pasti membawa gaya yang baru, apalagi si pelatih yang baru.
Nah, untuk itu saya kira ini menjadi catatan penting buat kami.
Jadi nggak ada apa ya kok relasi terhadap dukungan itu.
Menangkap dari tiga calon wakil presiden ini semalam?
Inilah cerita tentang pesona pesisir Sibolga.
Membuatnya sesuatu yang berbeda dari apa yang sudah kita pernah lakukan sebelumnya.
Yang harus dipikirkan bersama-sama.
Sekitar 554.458 per kapita per bulan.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
Itu jadi momentum buat Arab comeback sih.
Gue setuju dengan lu. Mereka.
Karena Pasar Kumbasari ini kan termasuk tempat sasaran para tamu domestik dan wisatawan asing juga gitu Pak.
Kita masih akan menunggu bagaimana update-nya nanti.
Supaya memudahkan pekerjaan mereka-mereka ini untuk membersihkan sampah di Gili Trawangan.
Nah, itulah yang nanti dampaknya akan gede juga ke aspek-aspek tersebut.
Bagi Pasifik dan Borneo besok gitu.
Di kelas satunya lu udah.
Sudah direncanakan sejak awal untuk mencegah terjadinya kenaikan.
Ganti nama itu dia yang harus dicamkan.
Ada baiknya mereka tidak hanya menyuguhkan gimmick politik.
Politik itu sebenarnya satu pertarungan keras ya.
Gue gak tau posisi Acim gimana di NSA.
Informasi yang kami dapatkan, instalasi listrik ini tidak direvitalisasi sejak tahun 1900.
Intervene, to change behaviors and to close that gap.
Yang menarik tadi di awal Mbak mengatakan memang kita perlu sedikitnya membuat neraca keuangan ya.
Sama di musim depan kan.
Nama yang diusulkan oleh Presiden adalah Jenderal TNI Agus Subiyanto SE MSI yang saat ini menjabat sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Kadang ngajak teman-teman aku juga gitu.
Sebenarnya akan di push dari Andrew Lansun juga.
Jadi masih diperlukan ada integrasi angkutan yang bisa mengakomodir dari penumpang itu.
Dalam proses ini ya, proses perekrutan pemain-pemain.
Terus berkembang mengikuti zaman.
Remesan dibuat dadakan agar tetap crispy.
Koperasi menjadi andalan masyarakat untuk memutar roda perekonomian.
Kalapas lain bilang ada Pak Hasan Makarim tuh gitu.
Tapi gue defense-nya menurut pelatih gue tuh bagus.
Walaupun bukan Prawira, tapi dia bilang it's the same team.
Itu jadi ini sih, jadi salah satu sorotan buat gue karena.
Ikutin coba memahami Euroleague gitu, bagaimana sistem dan lain-lainnya gitu. Betul.
Tapi karena situasinya pada waktu itu COVID 2020.
Dan ada juga tempe goreng tepung.
Itu sangat mengerikan sih menurut gue.
Dari mana kemudian beras-beras itu akan tergantikan ya?
Dan membuka pinjaman tanpa harus datang ke kantor koperasi.
Jadinya banyak yang skip.
Lokalnya ini harus bisa step up untuk bantu Randy Bell ketika Randy kesusahan gitu, karena pasti akan gue sih melihat dari Coach Steve bakalan.
Oke, kita akan break sejenak, kita akan kembali sesaat lagi.
Gue berharap sih juga sampai 3 game sih.
Dan yang paling menarik juga ada.
Penyelenggaraan pemilu 2024 tercatat masih memakan korban.
Memang sudah mulai melawan-lawan sudah. Oh, karena itu. Ya.
Dan sekarang udah semuanya udah mulai settle pelan pelan.
Cuman mungkin nanti teman-teman yang udah mungkin udah ada yang tahu duluan atau riset duluan.
Sampai pemilu terakhir di masa Orde Baru tahun
Misalnya ada teman kami yang pernah kehilangan pekerjaan.
Dan tentu juga yang tadi di announce.
Yang gue impress di game lawan Jordania justru gue ngelihat.
Kiblat gue lah, kasarnya kiblat gue, maksudnya kalau dalam berfashion itu di Indonesia, karena
Tadi yang kalau Anda katakan memang formulanya tidak hanya satu, tidak hanya mengurangi.
Dan menurut gue ini jadi pembuktiannya dia juga nih.
Supaya bisa mendapat tiket menjadi cawapres.
Di explore pun itu yang paling banyak sering muncul kan? Gitu. Nah.
Anak-anak Jokowi pada awalnya mengatakan tidak berniat terjun ke partai politik.
Mungkin bakal dapat kesempatan lebih dibandingkan tim sebelumnya.
Konsep apa yang sedang jalan di market.
Nah, kalau kita bicara masalahnya apa sih gitu kan?
Sejauh ini dia main benar-benar energik banget.
Jadi mereka tahu saya siang nggak bakalan makan dan nggak bakalan minum.
Itu pemainnya nggak apa ya, udah kita udah tahu kelasnya gitu.
Kalau di Prawira Bandung cuma paling Reza, Pandu, siapa lagi?
Sekarang udah dibanyakin, nah teman-teman bisa support kapan pun tim kesayangan kalian di GOR ataupun.
Tapi dia, gue ngeliat di beberapa game juga cukup konsisten gitu.
Saya sangat senang sekali ya bisa jalan-jalan lagi, bisa main-main lagi di luar tanpa masker.
Kalau misalkan ada beberapa pemain asing dari si Raja Wali Medan nih yang lagi off gitu.
Minimal gue hitungnya itu Desember tanggal 1 lah.
Saya sangat apresiasi sekali ke Pak Hasan ini.
Ini anggarannya kemudian dialihkan untuk apa, Mas?
Dipastikan membeli produk yang masa kedaluarsa yang panjang. Selain itu, ada juga pembeli yang hit and
Kalau perbedaan Pasar Badung dengan Kumbasari, kalau Pasar Badung kan lebih kepada menjual produk kebutuhan sehari-hari.
Penjelasannya kita bagi dulu nih. Ada dua hal yang
Di pinggir pinggirnya tuh gelap gitu loh.
Satu kerugian buat masing masing tim sih.
Mungkin dia memang penganut flat earth ya.
Untuk diperiksa ya penyebab.
Dibentuklah undang-undang makan siang, di mana kemudian program makan siang ini diberikan untuk seluruh anak-anak dengan biayanya tentu bervariasi dan disubsidi.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Nah, mungkin temen-temen nanti kalau misalkan ada yang mau dengerin lagi.
Yang belanja untuk kemudian dijual juga.
Jadi buat Prawira Family ditunggu aja kabarnya.
Di situ mereka bermain itu yang permainan yang benar-benar low scoring game dan itu benar-benar apa ya, defense-nya tuh.
Ini ada dapur umum kecil.
Toh juga PNBP itu bukan kemudian untuk keuntungan kan, bukan kalau pemerintah.
Tetapi nuansa politik itu tidak bisa dihindari.
Kemarin ya sekian ini rumah.
Campurkan bahan-bahan seperti tepung beras, kelapa parut,
Coba belajar lagi untuk mengetahui tentang instrumen-instrumen investasi yang berisiko.
Seorang Touch David Spencer sama seorang Reza Guntara berhasil.
Jadi memang menurut gue pribadi ya.
Menurut prediksi Bapak, Bapak mungkin sudah berdiskusi dengan para pakar dan juga para ahli melihat data statistik.
Dam, gue harap bisa kasih sesuatu yang berbeda sih buat Satria Muda dan buat dirinya terutama.
Ini gue sambil ngobrol juga gue belajar nih banyak dari dua senior gue nih.
Sayang, tapi ya udahlah jalannya di basket.
Ikram Fadil dari Bima Perkasa Jogja.
Ngasih highlight ke dia bahwa di Bima di BPJ dia akan menunjukkan nih peningkatan permainannya setelah diberikan kesempatan main ya, menit apa.
Udah nggak ada nama Daniel Wenas.
Sejauh ini Brunswick Music Festival memang sangat mendukung kami dan memberi kesempatan.
Belum pasti kayak gimana gitu kan. Ya. Tapi
Ya ketika ada seperti ini kita mengembalikan lagi proses penegakannya ke sekolah?
Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional atau Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Tentunya harus tiap tim itu punya apa ya namanya, punya rotasi pemain yang baik untuk menjaga kebugaran.
Supaya membentuk pemerintah darurat Republik Indonesia.
Sedangkan Prawira Bandung kan pemainnya kecil-kecil semua kan.
Nah, pada yang sekunder ini misalnya dengan penyakit-penyakit misalnya pemakaian steroid jangka lama.
Untuk kemudian kita juga apa.
Jika sudah dirasa mulai tidak kondusif dan juga berhimpit-himpitan, berdesak-desakan,
Saya ingatkan kembali pembagiannya itu kalau bisa.
Jadi terminalnya itu hidup 24 jam sekarang.
Ukuran tersedia untuk dipilih dan digunakan oleh para konsumen. Produk yang minimal disewa.
Sehingga ajas-ajas keterwakilan juga tidak terwujud.
Dia tuh terakhir masih main di Indonesia Patriots.
Nanti di A-nya sendiri mudah melalui beberapa aplikasi online gitu.
Kita tegakkan semua undang-undang yang perlu ditegakkan.
Tapi kami merekrut banyak yang muda-muda.
Nah, itu kadang-kadang mereka suka hilang atau apa.
Hingga pahlawan nasional tersedia.
Kalau posisi lu kan di atas kan kayak lu sama.
Pihak rumah sakit akan melakukan tes kejiwaan.
Yaitu satu dari 20 penduduk Australia, dan hal itu sedang meningkat.
Dan gue sepertinya ingin melihat breakthrough year dari seorang Muhammad Arigi di musim ini gitu.
Kemudian juga pun ketemu politisi, ketemu sama tokoh publik itu kita rasa kalau nggak datang, nggak hadir.
Karena satu sama lain kan pasti cara bermainnya juga beda.
Berarti si papa tuh dulu ini gak sih sempet main profesional gak sih?
Jadi kita turun ke lantai 1.
Saya yakin Mas Edo juga pasti akan menuju ke sana.
Semoga aja sih ini dua pemain asing baru Prawira sih bisa ngangkat.
Ya, memang banyak orang Indonesia yang berwisata ke Korea Selatan.
Menteri Kesehatan mengaku tidak bisa memprediksi kapan angka kasus positif tanah air akan melandai.
Karena dapurnya berada di depan.
Tapi sebenarnya mungkin mereka udah nemuin nih kepercayaan diri lewat kemenangan kemarin.
Kayaknya Kemenparekraf senang banget nih sama Ezra nih.
Baik, Pak Suko, saya juga minta komentar Pak Suko.
Terus ada protokol kesehatan yang juga oke.
Kayak Raja Wali Medan kan mereka baru punya ya.
Kalau Idol ini sebenarnya punya efek yang beresonansi dengan kehidupan kita.
Kalau ini kan bukan dokumen kan, tapi informasi ya.
Datang siang itu ke Koperasi Simpan Pinjam di bilangan Jakarta Selatan.
Jika kurang tepat, maka akan mengganggu rasa hingga aroma masakan.
Kita akan meminta pandangan pakar hukum pidana Universitas Tarumanagara,
Sehingga mereka tidak punya waktu untuk membuka sel sel tersebut.
Sebagai pemain asing nih, Pak.
Sebelum ramai, terminal difungsikan waktu itu untuk aktivitas.
Seperti koperasi petani asal Magelang, Jawa Tengah yang baru 6 bulan mengembangkan sebuah website.
Walaupun sebenarnya udah ada nih di awalnya gitu.
Jadi tarif yang berlaku saat ini adalah tarif promo kedua yang diberikan oleh pemerintah kepada pengguna jasa LRT Jabodebek.
Bahkan di Satria Bengawan Solo ada Nuke sama ini kan, Kevin Moses. Iya kan? Iya.
Maka bisa mengharapkan return di atas 10% atau mungkin bahkan lebih tinggi daripada itu.
Karena Pelita Jaya harusnya memang look up ke Satria Muda.
Astra seri 5 itu kita selesai 19 Maret.
Itu ada yang kasih ke pusat sebagian, sebagian mereka kuasa di daerah.
Sehingga bisa menyesuaikan dengan kenaikan inflasi dari pendidikan tadi.
Jadi kalau saya mulai buka sejarahnya begini.
Jadi kalau saya bilang saya nggak berani memberikan prediksi.
Gelaran MotoGP akan dilangsungkan di sirkuit Mandalika.
Kita udah lama juga nggak jadi host ya.
Menurut gue jadi bentuk respon dari manajemen khususnya ya terkait dengan evaluasi penampilan

Pinter gitu mainnya. Makanya ini.
Karena memang secara track record pun mereka nggak terlalu bagus juga ya Chen.
Itu kapan pun bisa masuk ke Dewa United.
Nah, berarti buat temen-temen yang mau nextnya mungkin.
Mandi Balimo pun selesai dilakukan.
Gue sih kalau mau gue jadi Wenas sih gue tersinggung sih.
Untuk bertransportasi, untuk berolahraga.
Yang bernilai 30 miliar dolar.
Dia jadi starter ya. Pastinya ada nervous nervous dikit dan apalah. Cuman ya gue harap sih physically.
Pada itu kita masih bisa optimis ya.
Karena dia jadi pelapis Sambul Devin kan.
Yang pertama harus kita hitung adalah kapasitas berdasarkan lahan yang kita pergunakan.
Supporting cast Prawira banyak sih ya. Fernando.
Jadi nggak cuman as a scorer, dia juga bisa jadi facilitator dari assist, dari rebound dan lain-lain sih.
Atau dia harus develop lagi sih.
Tapi pergantiannya setelah masuknya Joshua Cardwell dan kebetulan kemarin gua yang bawain gamenya.
Karena lokasi pembuatan bakpia juga sekaligus digunakan untuk kebutuhan rumah tangga.
Kalau menurut gue apalagi si.
Kata Coach Fafarel udah gue pasang aja jadi defender.
Dan gue yakin ini untuk Ansu ya.
Nggak taunya dari timnasnya ada yang kontak.
Papaku kayak udah mulai sering latih aku sendiri.
Mendatangkan fans-fans yang lumayan banyak, jadi bisa bisa apa ya, bisa berdampak ke bisnisnya tadi sih, kayak gitu sih.
Karena memang situasi kondisinya sedang di Kenapa tidak elok?
Ada dua pemain asing, ada satu lokal naturalisasi, ada apa?
Dari Prawira harus ini sih, harus.
Kepala daerah setempat menyiapkan tenda pengungsi sesuai standar protokol kesehatan sebagai
Walaupun presiden mengatakan ya kalau duitnya masih ada.
Ada beberapa topping pada leker.
Dengan Tino juga. Nah, peran Dava ini menurut gue akan nambah satu lagi nih opsinya.
Ia menyebut pendapatan Freeport tahun ini diperkirakan mencapai 105 triliun rupiah, naik 100% dibandingkan dengan tahun lalu 50 triliun rupiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Negara anggota IPEF lain berhak ikut menentukan kerangka kerjasama ini di masa mendatang agar menguntungkan semua pihak.
Nanti kita agak tambahin aja durasinya ya.
Ya ini nama-nama yang di draft atau di round pertama juga sebenarnya ada beberapa pemain yang menurut gue kayaknya belum cocok untuk.
Tapi mungkin masih butuh waktu untuk membuka kembali bagi wisatawan.
Cedera lututnya tuh jadi ngerambat ke hamstring gitu.
Makanya aku untuk mencegah, menjaga aja kucing aku pada aku sterilin.
Kalau kata Dinas Perhubungan, kalau kata Pak Syafrin sebenarnya kebijakan ini sudah sesuai dengan aturannya.
Yang untuk masalah draft dan juga lain lainnya gitu Pak.
Ya, salah satu keuntungan buat Satria Muda.
Inilah keseharian Afida Salsabila.
Namun ada musabab yang mengawali penggunaan nomor rumah ini.
Kemanusiaan kadang-kadang kita nengok sayang.
Ternyata produsen Indonesia itu.
Perjalanan kami selanjutnya melewati Jalan Raya Puncak Gadog dan sempat kembali mengalami kemacetan padat merayap.
Harus menempatkan diri seperti itu.
Setelah sampai tujuannya pun juga akan terasa nyaman ya.
Ini kita masih di tag di hari yang sama di episode pertama kemarin.
Dalam sepekan, Hasan Makarim bisa 2 sampai 3 kali menyeberang ke Pulau Nusa Kambangan.
Nah, secondary osteoporosis itu yang mungkin terjadi pada usia muda.
Kalau memang untuk pemenuhan nutrisi dan juga gizi anak, kalau ada sisi positifnya bisa kita ambil ya di Indonesia.
Sampai sekarang belum ada Gojek yang.
Revitalisasi ini adalah program unggulan dari Ditjen Perhubungan Darat ya, yang
Justin Brownlee, dan utamanya memasukkan.
Betul, betul, itu yang jadi PR sih menurut gue.
Itu kan bisa membuat jebol sungai ya.
Salah satu emiten terbesar penyebab perubahan iklim adalah bahan bakar minyak.
Dan melakukan rapat bersama dengan pihak penyedia server dan panitia PPDB.
Untuk bisa memenangkan Capres Ganjar Pranowo dan Cawapres Pak Mahfud MD ini untuk Indonesia ke depan menjadi lebih baik.
Tapi yang terpenting adalah bagaimana dari sisi fundamental ya.
Namun pembobolan m-banking yang hanya menggunakan fitur lupa password.
Walaupun pada dasarnya mengajar di usia maaf sudah lanjut itu agak sedikit memberatkan bagi kami.
Didaftarin gitu. Tapi kalau based.
Walaupun di situ ada Ishak Bonga, ada Andreas Ops gitu ya.
Dan memindahkannya ke Stasiun Poncol yang biasanya hanya melayani kelas ekonomi.
Nasihat kepada saya di awal-awal kami bertemu.
Ini juga biasanya dimaksimalkan dalam pembelaan.
Kondisi ini diperparah dengan banyaknya zona cekungan.
Indonesia gitu. Ya tipikal Asia lah ya maksudnya em, full speed, shooting bagus, terus sharing the ball.
Di Fielders kan didikan Kak Irma tuh emang bagus-bagus banget.
Alih-alih misalnya Anda dibantu dengan pinjaman-pinjaman.
Permainan caturnya sangat banyak gitu.
Saving ini nanti akan terbagi-bagi untuk dana darurat, dana menabung, dan juga dana berinvestasi.
Persiapan memasak sudah dilakukan sejak tengah malam.
Jadi memang apa peruntukannya apakah seperti di beberapa negara memang hanya menyasar anak yang tidak mampu atau seperti apa ketentuannya? Jadi.
Jadi ya mungkin kalau secara visi ya memang tiap tahun bakal pengen juara terus.
Sekali lagi, besok adalah home game keempat mereka.
Lagian dia menanggung bebannya cukup berat, dia kan pemain tim nasional nomor 1 3x3.
Apakah tahun ini, musim ini ya bakal jadi pembuktian buat Dame nih?
Kalau Dewa dan SM kita tahu semua ya.
Ini berarti beban-beban ini juga berjatuh pada perempuan dengan perubahan iklim yang terjadi.
Jadi idealnya fungsi alamnya ini memang harus tetap ada.
Bahkan pada saat-saat terakhir menjelang eksekusi mati, Freddy Budiman masih menjadi imam sholat asar.
Belajar aja dulu di SMA. Oh.
Kalau dari lu, Bu, ini kan kita kemarin nonton bareng nih.
Ada Arki di situ, ada Juan juga.
Sehingga memang kita melihat dalam sampai dengan pengumuman dan juga nanti pasca pengumuman tentunya dari KPU yang resmi.
Tetapi karena api sudah menjalar begitu cepatnya, tidak sempat beberapa sel itu.
Selamat sore saudara-saudara sekalian.
Udah kayak 5 tahun kan, kayak jenuh ngambil ke orang.
Apakah ini juga dibarengi dengan edukasi terhadap anak dan juga orang tua?
Para Menteri Luar Negeri OKI mengharapkan agar RRT dapat mendukung upaya yang sedang dilakukan oleh para Menteri Luar Negeri OKI tersebut.
Itu sebabnya saya merasakan memang kita harus memperkuat membangun industri obat dalam negeri.
Memang tentunya lebih bagus daripada sebelumnya ya.
Caranya supaya ya ada pertandingan lagi.
Yang sebenarnya tuh jadi main karakter dari Satria Muda gitu.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam buat teman-teman Abbas Talk.
Terus kayak ya, waktu itu gue jalan waktu itu di daerah Sudirman.
Rasanya dia ya harumnya berkurang.
Itu pun juga yang terjadi di Filipina pada saat itu, ya kan?
Kawasan Patuk saat ini terkenal sebagai sentranya.
Saya harus keluar dengan kerugian maksimal 10% sehingga nyawa saya ada 10.
Walaupun mungkin ada kompetisi yang agak keras begitu.
Adalah kali pertamanya Whoosh melayani masyarakat di musim angkutan Lebaran. Untuk pemesanan tiket.
Kayaknya dia cukup berdampak ya.
Untuk melindungi fakir miskin dan kelompok rentan.
Cocok banget buat makan siang.
Caranya mau gak mau ya harus kayak Dewa gitu.
Ya, kalau Dewa sih gue ya mirip-mirip lah sebenarnya sama Fauzi. Cuman kayak yang gue pertanyakan sih tim-tim seperti BPJ Salatiga sih.
Oke, selamat pagi, selamat siang, dan selamat sore teman-teman Abastalk.
Laju penularan dari varian Wuhan itu sekitar 1.
Juga mempunyai acara lain yang rencananya akan juga melawat ke Riyadh.
Yang kira-kira datang ke IBL musim ini.
Ini potensi game ketiga sih sangat besar ya.
Namun dari sisi kondisi globalnya cenderung ada sentimen yang cukup negatif.
Teman-teman yang tinggal di luar negeri pada awalnya mungkin agak jengah.
Jadi itulah salah satu dasar keinginan kami untuk mendirikan forum ini.
Belum tentu juga bantuan itu langsung kepada sana.
Jadi kalau di satu supermarket itu ada satu orang India kerja.
Akibatnya kesibukan orang tua dan komunikasi serta koordinasi dan dalam menjalankan fungsi sosialisasi dan proteksi di rumah.
Sekitar 10 besar. Nomor 1 itu.
Ingat pas doi masuk ke grup besarnya Kata Data nih.
Tahu saya tidak banyak bakpia yang di Jogja yang mencantumkan sejak tahun berapa lah.
Dari keluarga sih enggak sih. Kalau dengar cerita dari mama, papa sih main bola.
Karena bukan pemain yang didaftarkan gitu.
Menarik sharingnya Mas Aji untuk kita tahu seperti apa penerapan program makan gratis ini.
Itu kan tahun kedua, tahun ketiga ya.
Walaupun beberapa game kalau nggak salah belum main ya.
Tadi Pak Jin mengatakan bahwa kalau fakta itu merupakan suatu forum.
Itu sebenarnya kita kan seharusnya bebas gitu.
Karena itu memiliki potensi untuk terjadinya konflik kepentingan.
Salah satunya mungkin lompatannya juga yang cukup oke.
Ini kita bakalan bahas apa aja nih berarti?
Juta gue rasa sih ya mau diapain lagi sih, karena ya dia yang memicu ini sih, yang memicu dan memprovokasi.
Karena tidak ada yang tahu efek jangka panjang berapa lama.
Bisa. Soalnya dua pemain asing yang lainnya.
Coba mengajak Kementerian Dalam Negeri.
Bingung juga gitu bahas mau bahas yang dalam tuh seperti apa gitu karena gue nya nggak ngikutin juga Euroleague, gue nggak ngikutin gitu kan.
Itu sih dari gue singkatnya dari 3 seri ini.
3 minggu jelang pendaftaran Capres-Cawapres.
Oleh penguji Rebel Legion di Amerika Serikat.
Ya, ya. Ya, mungkin ya halangan Borneo sih.
Karena kita lihat juga PJ kan baru ganti juga tuh pemain asingnya.
Karena ada si Canatip Jangkrawan.
Kemudian dari akap-akap yang unggulan itu, frekuensi yang terbesar pada terminal-terminal tersebut.
Kehadiran Caleb di Dewa United.
Apalagi kan pilihannya semakin tipis, Cen.
Dengan Jamar ada di lapangan gitu.
Apa secara perolehan poin tuh konsisten di angka 13, 14, 16 gitu.
Berbagai sampah, mulai kemasan minuman, makanan, kemasan sampo, alas kaki, hingga popok sekali pakai ada di Pantai Gili Labak.
Jadi menurut Buket sendiri dalam hal kesehatan.
Akan ada implikasinya dengan tata kelola, dengan manajemen pemilunya.
Sudah pernah mengalami menghadapi persoalan yang sama atau baru kali ini, Wak?
Terutama kesadaran bagi warga, literasi penggunaan mobile banking.
Rasanya itu sangat enak, gurih, asam, dan pedas.
Ya.
Lutfi atau ke Sandi juga bisa.
Literasinya juga buat masyarakat kebanyakan.
Iya, gue lahir di bulan Ramadan karena waktu itu kan emang kelahiran pas bulan Desember tahun 2000 emang Ramadan, bulan Ramadan. Jadi namanya Ramadan.
Yuda nggak bisa memaksimalkan apa yang.
Ini adalah lokasi yang sengaja disediakan sebagai tempat bagi pengguna sepeda motor menitipkan kendaraannya.
Tidak boleh di jalur lain gitu loh.
Dan mereka harus bermain lagi di hari Selasa gitu.
Jadi pertama yang kita lakukan adalah membuat catatan atas pengeluaran yang sudah kita lakukan.
Tapi apa namanya, saya memang bantu Pak Jokowi.
Cara untuk mencegah korupsi dan menguatkan kelembagaan KPK.
Juga agak-agak agak-agak redup-redup. Atau
Misalnya di situ ya happy, kita nggak perlu balap-balap kayak apa.
Ini penting menurut saya ke depannya.
Yang jelas udah kita bahas di episode sebelumnya.
Dan beberapa lauk lain seperti dendeng, tempe, hingga telur.
Kemarin itu, sekarang ambyar.
Tapi ya Joseph gue harap juga bisa grow up, bisa ngebuktiin juga sih. Ngebuktiin diri dia juga ya.
Gue melihat juga Andrew Lansun nih cukup diem-diem tapi mematikan ya.
Di coachnya. Gimana seorang Kak Meldy.
Sesuai dengan empat pilar gizi seimbang.
Berapa sih nilai kebutuhan hari tua
Rumah sakit yang sekarang juga misalnya menerima orang kecelakaan.
Itu kalau sore anak-anak muda latihan-latihan dansa itu digunakan ya.
NSA mungkin agak sedikit.
Dalam satu sisi Satria Muda juga belum terlalu siap ya.
Dan beberapa pemain bigsnya.
Karena Vincent berapa game ini memang nggak terlalu bagus menurut gue ya.
Atau beberapa dari mereka ada yang
ada kostum yang keren ada kostum yang keren juga
Memang secara badan dan ketebalan badan.
Pak, itu terkait sama utang negaranya Yusuf Hamka.
Kehidupan buat anak saya. Mereka begitu mencapai
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tapi yang Tapi lu nyamannya di mana nyamannya?
Rocky, Fernando salah satu pemain.
Di Tanah Abang itu kan juga menjadi sentra.
Sehingga akhirnya putusannya menjadi maksimal.
Kuah itu lalu ditambah lagi dengan sedikit kuah dari wajan buntut.
Jadi sebenarnya terkait pelanggaran ini kembali lagi ke masyarakat dan dikembalikan lagi kepada diri pribadi masing-masing.
Toorak people, you have to travel to somewhere that's 3
Ya, saya sebagai menteri tentunya saya harus menyampaikan tanggung jawab.
Tapi poin yang gue pengen kasih highlight di sini adalah kedalaman skuadnya.
Tangerang Hawks mereka akan step up.
Apakah betul itu yang dikatakan Mas Hani tadi?
Persatuan Tionghoa Maluku misalnya, ini contoh saja Bapak.
Jenjangnya memang terlihat sangat jauh lah.
Lu pernah diajak Vanessa gak ke.
Dan mungkin di quarter final.
Maksudnya exposure-nya emang udah di sini gitu.
Sementara di luar koalisi besar itu ya bisa memunculkan Pak ya, bisa ada tiga pasangan. Lawannya ada pasangan sendiri gitu atau dua selain Anies gitu, Prof.
Di hadapan tim penembak dari Brimob atas perintah kejaksaan.
Pengantin wanita duduk bersisir, ada apa di hatinya? Itu.
Kalau misal ekstra ya kita lakuin semaksimal mungkin pas latihan gitu.
Itu banyak orang yang bertanya-tanya.
Kalau Steve Taylornya terlalu main banyak di atas gitu ya.
Kalau ndredegnya sih mungkin ya mau ketemu sama temennya baru, tahun ajaran baru juga.
Sehingga tindak pidana korupsi digunakan oleh partai politik untuk mendapatkan dana.
Namun banyaknya miliarder baru yang belum mahir mengemudi menyebabkan beberapa mobil yang baru dikirim terpaksa dibawa kembali ke bengkel dealer karena mengalami kecelakaan ringan.
Dan perlu diingat juga ya, Nuke kan baru balik juga.
Dikatakan memang di level 3 ini terjadi peningkatan pengunjung nih.
Ya kalau gue boleh ambil kesimpulan sih.
Terus pagi jam 5 dibawa, jam 4 dibawa ke Puskesmas.
Anda bisa mengunjungi pusat kuliner ini mulai pukul 11 siang hingga 10 malam setiap harinya.
Karena terminal tipe A itu ada pembagian, ada A1, A2, A3 gitu kan.
Dalam satu tahun, orang Indonesia membuang sampah.
Kalau Bang Rizal melihat Manggarai gimana?
Karena sering digunakan untuk menjadi pewarna kuku.
Dapat kita lihat dari dekat di pameran Pusaka Semenda Melayu.
Misalkan kadang-kadang, ayo kita ke restoran Bali atau mengapa restoran Bali itu cukup bagus itu misalnya.
Apalagi dia masuk di tim yang bisa dibilang salah satu.
Melenceng dari janji-janji reformasi untuk menjaga kebebasan demokrasi.
Kemudian seri 3, 4, 5, 6-nya kan digabung tuh.
Ataupun juga merasakan air yang ada dari reservoir Marunda ini.
Bisa membuat tim-tim dari di IBL itu bisa lebih berkembang dalam segi bisnis gitu.
Iya, iya. Atau mungkin biar apa ya, biar nggak terlalu full home base-nya di Britama, jadi dipisah lah.
Rans juga sama kan, membawa orang-orang juga gitu.
Tapi kalau terus berakhir dengan kematian.
Plusnya sebenarnya gue salah satu orang yang seneng ngelihat pemain lokal main lebih banyak.
Sampai umur berapa ada di fase optimal dan kemudian akan mulai menurun?
Oke, Mbak Nisa, kalau misalnya kita lihat memang tadi Mbak Nisa juga sempat menyebutkan ya.
Sehingga bisa mempersiapkan diri, mempersiapkan mental dengan usaha ibadat.
Kalau bahasa hukum kemarin, bahasanya hakim adalah yang setimpal dengan perbuatannya.
Yang saat ini gitu sih. Gue harapkan.
Dan salah satu yang menarik juga ini adalah.
Itu satu. Kedua, dia tidak.
Sehingga banyak yang menyangka kalau sop buntut ini sudah ada sejak lama.
Kalau misalnya emang ngelanggar aturan itu.
Terhadap keputusan The Fed untuk menaikkan suku bunga acuan akibat inflasi tinggi yang terjadi di Amerika Serikat.
Dan mungkin Coach Sasi juga udah lihat dari zamannya Patriot ya.
Bola cewek juga kurang ya di Indo ya.
Telapaknya hitam, bengkak gitu.
Selain tiketing ada sponsor lokal.
Cuman ya lu bisa tambah dari speed, power, strength.
Di akhir-akhir itu yang mungkin.
Dan kemudian juga pegawai negeri, keluarganya.
Tapi kalau sudah dengan apa ya jumlah yang sekian itu mereka susah untuk mengambil keputusan tepat.
Ada setiap tahun ada acara akhir tahun kan.
Dan Pak Prabowo adalah patriot sejati.
Ini beras yang dibagikan bukan beras yang apa namanya itu beras yang tidak bermutu loh.
Ya, namun apakah ini hanya berlangsung sesaat saja, tapi apakah masih akan bisa berlanjut seterusnya gitu, Mas Joshua?
Dimakan hangat atau dingin, ikan teri kacang sambal ini tetap nikmat.
Untuk pembahasan episode kedua.
Nah, ini menarik kalau tadi sempat dibahas ketika misalkan suami istri adalah pasangan yang bekerja di suatu instansi atau perusahaan.
Itu yang kami sengaja sebagai semacam kolaborasi dan tarik ulur lah.
Kami sekarang juga sedang membangun tentunya ini khusus narkotika.
Salah satu liga yang bakalan kita highlight yaitu.
Cukup konsisten gitu gue melihat dia ketika dikasih menit dia selalu ngelakuin yang terbaik di setiap menit yang dia dapetin gitu. Jadi.
Pemerintah Darurat Republik Indonesia.
Ikutin arahan coach atau trainer dan satu kotak trampolin satu orang.
Pilih calon yang bukan cuma paham tapi juga peduli pada isu lingkungan.
Itu gokil sih Tennis Insomnia tuh gitu. Bener. Bener.
Jadi gimmick itu sangat diperlukan.
Apa, jadi ya lebih praktis mungkin ya buat mereka. Negaranya.
IBL musim depan sih. Ya.
Hanya kota Jakarta yang mampu membenahi angkutan umumnya.
Gitu ya. Padahal ini dengan dua opsi atau dua line up yang berbeda.
Tapi kan kepentingannya bisa diketahui.
Ataupun pernyataan dari FIFA terkait dengan ini.
Sebelumnya Presiden Jokowi disebut akan ikut dalam parade MotoGP.
Mas, ini saya mau lihat fasilitasnya ada apa aja nih, Mas?
Beberapa referensi yang saya baca dari Januari hingga November 2023, Pak, nilai transaksi hanya 10,5 triliun per hari. Ini jauh lebih rendah dibanding 2022 yang mencapai 14,9 triliun.
Lu dulu pas lagi seleksi 24 nama itu.
Karena juga akhirnya yang maju adalah Kemenko, kemudian Kementerian Keuangan juga ikut terlibat.
Julian dari SM. Tapi dia di Indonesian Patriots ya jadinya.
Gue ya dikit-dikit sih maksudnya ngikutin ngikutin Euroleague gitu. Apalagi ada.
Mulai mencari bahan ideal untuk membuat alat musik gamelan.
Yang terkait dengan bidang pembangunan manusia dan kebudayaan.
Menjadi salah satu kunci jalannya strategi komunikasi resiko.
GMT plus 7 jadi mainnya mungkin.
Kayaknya terus membuktikan gitu.
Anggaplah indikasinya hasil quick count misalnya 02.
Baik, baik Mahardika. Terkait dengan kebakaran yang Anda saksikan saat ini di lokasi Anda melaporkan, bagaimana dengan kondisi api?
Dan satu hal harus dicatat bahwa itu jam 1.45 di mana orang lagi enak-enaknya tidur.
Untuk tampil menggantikan mereka. Lebih lanjut, analis yang telah 21 tahun.
Sebesar 300 juta jiwa.
Langsung trading berhadapan dengan investor.
Ini ikan teri nasi ini kalau dikonsumsi secara teratur baik untuk kesehatan.
Kuliner kepala hewan ternyata sudah ada sejak zaman Hindu-Buddha.
Sehingga menjadi sinyal positif bagi investor termasuk investor asing untuk berinvestasi di pasar modal Indonesia.
Dalam tanda kutip yang secara posisi masih nol kemenangan juga kemarin sama lu gitu.
Positif yang lebih gede lagi sih dari anak-anak muda karena mereka butuh sesuatu buat ngangkat si Prawiranya karena ini dua kekalahan beruntun ya.
Dan itu juga beberapa diarahkan untuk masuk ke Indonesia.
Prawira. Enggak, ke Prawira kan tadi kita udah sepakat bilang udah pada jadi semua.

Dikasih istri. Bekas istri, Mas. Oh, bukan dong. Bukan dong. Bukan dong. Bukan ya. Bukan dong, saya beda dong. Bukan dong. Bukan dong. Iya, dikasih istri, terus baju ini.
Dari lu ada tambahan lagi, Bu?
Biar terjangkau semua, kita punya solusi gitu.
4 Februari 2024 menjadi hari yang sulit hilang dari ingatan warga Demak, Jawa Tengah.
Ya memang udah saatnya tiga pemain asing sih.
Orang menjadi bingung karena over apa ya informasi, over tarik menarik.
Dalam persiapan SM untuk musim depan ya.
Berat gak ya?
Ini sekali lagi nih di tag-nya hari Sabtu.
Pak Suhana. Jadi ini namanya kan forum aktual kekerabatan.
Tinggal bagaimana kemudian pelatihnya nih bisa menempatkan pemain-pemain yang merotasi.
Jadi pendapatan seorang hacker dalam hal ini.
Karena apa? Saya masih ada 30 menit, saya masih ada 20 menit, itu fix akan diupayakan seperti itu yang sudah direvitalisasi.
Menurut gue itu salah satu yang harus dipunya sama Dewa United gitu.
Tetapi setiap apa namanya kubu-kubu paslon ini gitu, pendukung paslon itu ternyata memiliki karakter yang berbeda.
Memang itu hanya untuk nakes yang dari rumah sakit pusat, TNI, Polri, dan juga swasta.
Secara penampilan sih biasa aja, justru malah lebih cenderung kepada para pecinta fashion yang pernah viral itu loh menurut gue gayanya.
Atau disinfeksi untuk lingkungannya.
Membahas ini sebagai disappearing object phenomenon atau DOP, di mana dianggap barang yang hilang masuk ke
Penipuan yang memanfaatkan kelengahan daripada nasabah itu sendiri.
Dan penting banget buat BPJ nih kan kita tahu lah ya di off season kemarin dari manajernya tuh udah bilang kalau misalnya di musim ini.
Kan ini apa ya, bisa mengganggu kedaulatan rakyat.
Wah, kalau bisa 2023. Masih lama 2023. Iya.
Ini kalau lu melihatnya pertandanya seperti apa?
Sampai lupa gua. Kita masuk ke episode ketiga di tahun 2020.
Dengan kondisi berangsur membaik.
Ini mengalami penguatan cukup signifikan.
Juan juga mempunyai impact yang cukup baik di timnas gitu kan.
Ya karena ini bukan cup yang cuma satu game dua game, tapi ini gimana seorang pelatih itu bisa.
Lalu bagaimana Indonesia memanfaatkan presidensi G20 untuk menghadapi bonus demografi ini?
Semuanya parkir kendaraan itu di luar mengganggu jalan, itu nggak boleh.
Makanya masjid ini kita sebut, kita namakan Asmaul Husna.
Beberapa rumah ada di sini juga ikut terbakar.
Nah, tetapi hujan dengan curah sedemikian.
Ini dua pemain yang gue highlight.
Banjir merusak ribuan rumah.
Memberi makan kelinci dengan membeli wortel seharga
Si Rizky Effendi dan kawan-kawan masih bisa nih.
Masih terkendala dengan minimnya tempat penyimpanan ikan asin.
Apakah ini kita ngomong Patriot ya dengan levelnya.
Kalau berbicara soal perpindahan alih fungsi tadi menjadi KRL.
Kalau bagi nelayan daerah Sabang, sering nggak ketemu warga asing yang lewat-lewat atau
Sebelum terbang, kami mau dandan ala pilot dulu ya.
Jadi lu setiap masuk ke lapangan tuh udah tau mau ngapain.
Oke, jadi untuk menjawab ini saya akan menggunakan teori financial planning.
Nah, untuk kali ini saya memang fokus pada fakta itu sendiri.
Jumlah kasus positif setelah libur Lebaran memang mengalami penurunan.
Si Bilal pemain West Bandit ini gitu.
Dibuka pintu utama, keluar.
Lalu, sang artis juga sebaiknya menjual kekhasannya masing-masing.
Tapi akhirnya mereka nggak bisa kunci game itu.
Dianggap oke, sudah menerbitkan buku panduan, sudah dijelaskan lewat SMS.
Maksudnya yang ngalirin dia, yang kasih bola ke KJ dia, yang ngasih bola-bola enak ke Arigi dia, ke Prastawa dia gitu. Yang.
Agenda persidangan dari mahkamah pada pagi hari ini adalah untuk mendengar keterangan.
Anyhow, kalau kita sudah tahu angka 5 juta ini memang harus diamputasi atau harus dibuang trading saham sebagai nilai kerugian yang saya bisa tanggung.
Cuma di Dewa United nanti gimana adjustmentnya juga kurang tahu ya.
Lapas Permisan dan Lapas Batu.
Next mungkin ya, ini kita mau bahas pendek cuma nggak bisa juga ya kalau bahas pendek.
Ya, Mbak Prita, apakah keluarga muda ini harus menyiapkan pelindung keuangan sebagai pencegahan keuangan yang bocor bahkan hingga terjebak hutang, Mbak?
Nah, bergeser ke pasar sebelahnya.
Tim kedua ada Amarta Hang Tuah Jakarta.
Dapat menit bermain lagi di Euroleague.
ya tentu saja jadi kamu hanya mengambil panggolmu dan kamu bisa mulai dengan mencari
Vaksinasi memegang peranan penting.
Pengalaman ketika di FIBA Asia Cup itu.
Udah kita puas dengan hasilnya.
Dari salah satu pelatih lo nih.
Ya berat juga untuk Borneo bikin.
Sedangkan kalau dari BPJ sendiri ini kan bisa dikatakan tuh kemarin baru di announce 11 apa 12 gitu.
Ini nggak bohong, gue ngobrol sama beberapa pemain.
Jadi memang menurut kami tinggal bagaimana pengguna ini menjadi pengguna yang tertib.
Mungkin kita dulu pernah, Prof, di kampus tuh ada perdebatan.
Gue juga waktu pertama kali tau lu, gue dari Rocky malah.
Dalam 1 jam pertama begitu anak masuk rumah sakit,
Emang mereka udah full rosternya.
Mereka meramaikan festival tahunan ini sebagai ungkapan syukur atas hasil panen.
Ini akan menjadi satu hal yang sangat mengerikan dan itu pelanggaran besar akan terjadi di sana.
Tapi kalau ngomongin balik lagi awal karir dulu basket ya berarti.
Mulai dari guci, pot bunga, hingga perkakas rumah tangga dan hiasan lain.
Saya biasanya pakai tips 4E.
Jadi mungkin ya targetnya pun menurut gue cukup realistis kalau menurut gue dari Bali.
Itu setengahnya dari Mike Glover tuh.
Ya dari awal pertandingan gue udah merasa.
Melalui adu ketangkasan ini, akan terlihat siapakah yang paling tegas di antara mereka.
Kini kemudian memiliki toko sendiri yang juga dijadikan sebagai kantor di kawasan Asemka, Jakarta Barat.
Mereka kan sempat tertinggal juga 3 poin sebelum akhirnya overtime dan akhirnya Joseph Desmet dagger kan di overtime gitu ya.
Ya, semoga kita harapkan ada pembenahan lah dari junior juniornya kita.
Satria Bengawan Solo yang tentu kita menarik nih bagaimana proses adaptasi dari kedua tim itu yang mendatangkan kurang lebih kalau misalkan Satria Bengawan Solo kan itu otomatis pemainnya baru semua ya.
Mereka juga memberikan pelayanan eksklusif.
Tanpa menghilangkan esensi dari masjid sebagai tempat ibadah umat muslim.
Pemerintah jungkir balik untuk menekan angka penyebaran kasus COVID-19 di seluruh wilayah tanah air.
Kemudian juga ada cuka dan juga garam, ada juga gula.
Nah, ini akan menjadi apa?
Lu boleh. Tadi gue pertama.
Dan akhirnya informasi semua kebaikan itu semua ada di situ.
Apakah kita bisa memenangkan pertandingan atau kita kemudian sulit untuk mengembangkan pertandingan.
Negara-negara yang terlibat sepakat untuk memberantas korupsi, penghindaran pajak,
Ya gimana nanti lawan Prawira Bandung dia bisa on.
Ketika ini meminjam terus kemudian sering telat dan sebagainya.
Bagaimana negosiasi sejauh ini?
Terutama saat kerusuhan seperti di Lapas Pasir Putih.
Semakin mengukuhkan bahwa ini tim tuh.
Mohon maaf nih ya, agak bapuk dan undersize sebenarnya.
Dan itu saya pikir harus menjadi modal bagi pemain kita untuk percaya diri.
Ya makanya ini gue jadi makin apa sih namanya, makin nungguin nih nanti nih buat IBL 2024 bakal seseru apa.
Walaupun data yang dijual nggak tahu data lama atau data baru.
Ini sebenarnya keluar dari pembahasan review dan preview.
Gue melihat mungkin agak kita bergeser ke game Dewa United sama Hang Tuah juga.
Nggak terlalu impress, terlalu kaku sih kalau menurut gue ya.
Kita juga menggunakan pemadam-pemadam kebakaran, alat-alat pemadam kebakaran kita, tapi sudah tidak mampu.
Kalau bisa dibilang yang point guard murni di Prawira, gue rasa Yuda doang ya kayaknya ya. Iya.
Saya selaku bendahara umum partai.
Sudah bersama saya hari ini Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Sehingga semuanya menjadi run off.
Ya meskipun sepatunya New Balance.
Satu kuliner legendaris di Petak 9 Glodok, Jakarta Barat.
Ini bukan kali pertama mereka melakukan perjalanan mudik.
Sebelum menjalani latihan keprajuritan dan tahu kalau Niti Gurnito memproduksi bakpia.
Lain lagi yang dilakukan tim Satgas COVID-19 Kabupaten Gresik, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Anak ayam tajingkek-jingkek, ado duri di kakinyo.
Once I want to go from the other side to this side, to the
Mungkin kalau mau nambahin dikit ya.
Gedung Sarinah mulai dibangun pada tahun 1963 dan diresmikan pada tahun 1967 oleh Presiden pertama Indonesia, Soekarno.
Terus Kenneth Womley juga bingung mau main gimana.
KPK juga harus fokus memastikan ini benar benar ada aliran dana yang disengaja.
Kalau gue sih ngeliatnya Anthony Bean justru udah cukup klik ya sama pemain-pemain dari local players dari PJ gitu.
Star Wars populer di kalangan lintas generasi.
Mungkin ketemu sama tim favorit sepak bolanya. Kalau lagi datang ke sini MU atau Barca gitu.
Bea cukainya, pajaknya juga, misalnya kalau pajak branded tuh di sana beli dari website juga udah.
Akan naik juga mungkin promosinya dan lain-lain.
Jadi untuk full support untuk nakesnya dari Marinir.
Di antaranya masalah pengereman dan lain sebagainya.
Kalau Emiel Parks tuh cukup lah untuk seorang center yang.
Jadi artinya kalau lagi puasa, kalau kita bicara masa lalu ya sebelum pandemi.
Bahkan kalau mereka cacat akibat kelalaian pengemudi maupun PO sendiri.
Di Garut itu ada juga cukup bagus.
Dan jika dirasa memang diperlukan menambah perjalanan.
Pak Aidil, sebelum kita berbicara mengenai mahal, murah, siasat dan lain-lain.
Asing ya. Ya, ya. Contoh seperti
Itu yang juga saya kemarin mengatakan.
Dan kemarin juga banyak yang kena.
Juga mereka yang berjuang di Pulau Cantik agar terbebas dari sampah.
Bahkan labeling sekarang sudah diterima Partai Nasdem.
Lalu juga ambang batas pencalonan presiden mau dihapuskan atau tidak atau diturunkan.
Untuk menambah kehusyukan jemaah saat beribadah.
Apa yang Anda saksikan saat ini di lokasi tempat Anda melaporkan, Mahardika?
Artinya memang ada keraguan keraguan di sana dan harus diakui ini membuat kasus ini masuk ke fase baru ya.
Pasar modern juga sih ya, jadi semuanya tertata, lebih bersih dan tidak becek. Ayo.
Dan hari ini juga kita memasuki di episode ke, gue lupa lagi episode keberapa, lo masih ingat nggak, Bu? 140.
Atau yang tadinya secara frekuensi atau intensity dia kita katakan normal.
Bu Sri, Pak Edo itu, Mas Edo itu sekarang menjadi admin di grup MFC. Ya, silakan.
Dinas Kesehatan Kota Semarang berharap capaian selama Ramadan meningkat.
karena ya di bsov kita lihat sendiri kan kayak gini ya ya itu sih kalau gua karena ya di bsov kita lihat sendiri kan kayak gini ya
Bisa berbagai solusi dimainkan oleh Coach Sintayong.
Gue sebenarnya tadi udah iseng-iseng bikin kayak tire-tire gitu ya.
Menghasilkan garis kemiskinan secara nasional.
Quarter mereka sama sekali nggak ngelihat, oh gue ngelawan.
Walaupun memang berdasarkan pengalaman dalam membahas revisi undang-undang pemilu.
Walaupun ada satu yang.
Saya kira itu keberhasilan kerjasama yang terbaik semua pihak yang terkait.
Sebenarnya gue tuh ada tadinya pengen ngomong.
Peluang itu ada di Undang-Undang Nomor 17.
Cuman ya gue melihat Yuda juga langsung sparring tuh kemarin setelah jeda seminggu doang ya, apa 5 hari kayaknya.
Sifat represinya itu berkurang, maka hukumannya diturunkan. Polemik RKUHP menjadi kian rumit.
Kalau nanti di playoff nanti kan ada beberapa tim yang mungkin ada tadi.
Kalau misalnya kalau kita sistem series kan pasti.
kalau mainnya dengan yuda dan christian james
Kita lihat ya seperti apa kamar Rp30.000 per jam nih.
Sangat membantu dalam offense.
Basulin dan rekan-rekannya langsung menuju Demak dari kota tetangga Kudus.
Kesempatan datang. Kesempatan datang, kalau Cari. Kalau peluang harus dicari. Dicari.
Ya, iritasi pada kulit mungkin hampir sebagian besar orang pernah mengalami.
Ya pasti kan orang-orang yang beli baju thrifting atau apa pun yang thrift ya, kayak.
Dan Abraham hopefully lututnya sembuh secara sempurna.
Pilihan paling aman. Jadi gue setelah melihat scrimmage ya. Ini kan gue kan belum melihat.
Setelah itu saya sangat sangat tertarik dengan tujuan dari diadakan Men Foodie Club ini ya.
Ini biayanya ini memang dimasukkan sebagai.
Juga di sini. Hamparan sampah plastik mengelilingi garis pantai Gili Labak, merenggut eksotisme Hidden Paradise ini.
Karena kita mengenal ada namanya bentang ekologi daerah aliran sungai atau DAS itu.
Menunggu final di hari Kamis dan.
Netizen juga mengaku dia tidak paham.
Gue sih pengen ngeliat sisi positifnya sebelum kita bahas preview semifinal nanti.
Yang lahir lebih dulu dari bakpia Pathuk.
Ya harus masak sendiri sih, Mas.
Ketika Bung Karno diberhentikan.
Dari pihak manajemen dan coaching staff juga pengen membuktikan bahwa ya ini.
Ya Popsa kan empunya Bulls kan ya?
Kayak Luka Doncic misalkan yang.
Jadi walaupun dua kali pengerjaan, yang penting kan gue safety gitu loh. Kalau gue sih kayak gitu biasanya. Iya.
Dengan 11,8 poin per game.
Tapi kemudian pemerintah di tahun 2021 mengatakan bahwa kita tidak usah merevisi undang-undang pemilu.
Saat Vildan ada di lapang dan posisinya.
Kenapa mereka nggak coba ambil pemain?
Tapi secara jangka panjang ya tadi konsekuensi risikonya besar ya.
Kemiskinan ekstrim masih berada pada angka 2,04%.
Dan mungkin Coach Sasi juga udah lihat dari zamannya Patriot ya.
Lalu yang kedua, Anda harus lihat ke diri masing-masing.
Menambah bed itu jauh lebih gampang, Pak.
Baik Pak, berdasarkan evaluasi Anda bagaimana dengan terkait dengan kondisi di
Dilaksanakan berdasarkan Perpres nomor 125 tahun 2022.
Apa yang baru kemarin masuk rookie?
Jadi masuk ke proses berikutnya namanya perebusan. Setelah.
Dengan baik serta memperhatikan prinsip-prinsip tepat waktu, tepat sasaran, tepat jumlah, tepat kualitas, di samping untuk
Apakah ini kemudian masuk kategori abuse of power?
Karena medianya menggunakan sapu tangan, maka disebut sebagai tari sapu tangan.
Soalnya gue nggak yakin juga soalnya sama si Dennis Mark Junior gitu.
Kalau kita lihat selama satu bulan beroperasi ini, stasiun-stasiun yang memang sangat ramai.
Secara squad sih kuat sekali.
Bagaimana dengan area evakuasi?
Gue harap juga Jamar bisa jadi pembangkit buat si Borneo sih.
Antar orang tua satu dan dua tetangganya lagi.
Dan menjadi penyesalan terutama bagi orang-orang yang mencintai bangunan-bangunan bersejarah.
Padahal dia punya Devon yang cukup versatile di setiap posisi gitu.
Kalah sama Monaco tadi yang lu bahas juga.
Apalagi dia juga komunikasi sama pemain asing bagus.
Evaluasi-evaluasi dari penampilan Hawk di sebelum-sebelum inilah, sebelum-sebelum jeda gitu.
Cuma agak udah dilepas aja oleh WB gitu.
Dan kita berharap bahwa parlemen yang ada juga memikirkan efek yang terjadi di masyarakat saat ini.
Dan itu terjadi ya karena memang mulai terjadi pergeseran nilai-nilai politik ya.
Tentunya kita akan bahas tentang FIBA World Cup.
Ada Muklis satu tuh pemain rookie nya tuh pemain Undip.
Penempatan saku, dan juga warna yang digunakan.
Dan mudah-mudahan para pelatih dan jajaran manajemen timnas punya cara untuk memulihkan mood dan kepercayaan diri pemain.
Lengkap sudah jalan-jalan kita kali ini di kawasan Lembang dan Subang.
Halim. Hal tersebut menunjukkan meningkatnya minat masyarakat menggunakan kereta cepat pada musim
Good sign buat Kelvin sih menurut gue.
Penyumbang wisatawan terbesar juga di Korea Selatan.
Ya mereka kan baru berlatih berapa bulan Cen paling.
Karena kelimanya memiliki skor kredit kolektibilitas 5 atau macet.
Maka kita menyebut bencana ini karena ketidakadilan ruang.
Itu hampir sebagian besar adalah bukan karena sistem, bukan karena teknologinya.
Kalau udah ya di backing full gitu.
Dikelola dan merupakan kewenangan Badan Pangan Nasional atau Bapanas.
Yang kemudian nanti ya Pak berefek kepada tingginya tingkat kriminalitas gitu.
Tapi kalau di Euroleague TV gue kemarin udah mau subscribe.
Maxiren Rondonuwu menyatakan saat ini obesitas menjadi masalah global.
Setelah air surut pun dampak banjir tidak serta-merta selesai.
Dia bisa main di bawah, bisa main di depan, bisa nembak. Bisa main di luar. Kayak Paul George sih kalau gue ngeliat dia. Ya.
Di Lembah Nirbaya, Pulau Nusa Kambangan tahun 2008 lalu.
Gitu.
Iswandi Imran, rumah sudah cukup memiliki ketahanan yang baik terhadap gempa.
Juga menjadi tanggung jawab Saparwadi.
Dan sekarang Rumah Sakit Pertamina sedang membangun 500 bed lagi.
Hanya Wendell Lewis menurut gue yang secara
Tapi 9 poin itu di poin-poin yang krusial sih menurut gua.
Artinya itu jadi potensi gagal bayar juga kan.
Memang untuk protokol kesehatan di sini beberapa orang menggunakan masker seperti itu.
Dan tentunya konsistensi itu menjadi hal yang paling paling penting banget gitu.
Tetap dipertahankan atau justru.
Ya terpaksa kan kita kalau ada tukar lagi.
Nah, sekarang saya sudah sampai di wisata religi di puncak Masjid At-Ta'awun.
Kami menggambarkan bahwasanya di Kedung Banteng ini, Dukuh Kedung Banteng Desa Wonorejo itu kan termasuk cekungan air, yang mana memang harus kita sedot.
Bisa menambahkan, tapi lebih ke apa ya? Pemain yang kalian harus apa ya? Must watch lah kayaknya.
Kalau misalkan Dior lagi sangat-sangat kurang buat menutup defense-defense dan offense di paint area gitu.
By the way, berarti lu dapet ini nih beasiswa dari Perbanas ya?
Kayak wah kayaknya beneran basket sih, kayaknya bisa nih ngejar lah. Minimal kayak aku tuh punya target kayak insya Allah ya.
Karena pandemi COVID-19 di tanah air masih jauh dari status terkendali.
Melakukan upaya-upaya pencegahan sampai dilakukan gas air mata karena sudah anarkis.
Banyak didatangi oleh mahasiswa Universitas Indonesia.
Menyederhanakan partai politik kita. Lalu kita pertanyaannya,
Jadi banyak pemain yang boleh dibilang udah cukup akrab dengan tactical yang dimiliki oleh Kameldi gitu.
Yang akan dimulai tanggal 6 Oktober, which is sekitar 2 mingguan lagi ya.
Mungkin kita akan bahas dulu dari Satria Muda melawan Amartha Hangtuah.
Kita harus melihat menit play-nya juga ya, menit bermain.
Nah, belajar menjadi orang Indonesia itu yang menurut saya yang jarang diketahui dikaitkan antara Stasiun Gambir dengan keberadaan Monas.
Hanya mengutip konstitusi, nanti biar MK membuat jurisprudensi tentang itu.
Yang round kedua kan round pertama di Mongol tuh tanggal 3, 4, 6, 7 ya. 6, 3, 4, 6. Ya kalau 7 tapi kita
Atau dapat ketertarikan dari tim lain.
Lagi heboh soalnya di Indonesia.
Banyak ambil peran nih di bukan nama-nama baru sih, nama-nama pemain muda.
Jadi kita mencari hobi sendiri sebagai perantau-perantau diaspora Indonesia di Melbourne.
Kemudian di short lagi.
Akhirnya kayak satu persatu mulai tahu kayak gitu.
Jangan sampai terbuang sia-sia 13 juta suara seperti 2019 lalu ya.
Kemendikbudristek mencatat angka buta aksara di Kabupaten Lombok Tengah pernah mencapai 13,8% dari jumlah penduduk yang ada.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Mengejar target penerimaan negara bukan pajak gitu ya.
Kurang ya, agak susah gitu sebenarnya.
Pasal ini tidak mengatur adanya CCTV sebagai alat bukti yang sah.
Zainuddin Amali juga yang mengatakan bahwasanya ini diajukan pada Juni 2022 untuk persiapan U20.
Jadinya kan bingung gitu kan, kenapa Argus yang main kalau mau mainnya cepet gitu.
Karena gue lihat kadang-kadang mainnya agak lesu-lesu di kuarter akhir.
Oh, ini bentuk atau pola pengeluaran yang kita keluarkan untuk necessities.
Dan memang secara materi lokal.
Sedikitnya ada sekitar 1.740 los dan kios di Pasar Badung ini.
Sebagai komentator juga pastinya inilah ya.
Dan tim sukses atau tim pemenangan nasional dari Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Jadi skornya nanti bisa 1 sampai 5 biasanya.
Kasurnya tipe single dengan lebar 120 dikali 150 bisa untuk dua orang.
Masih ya alhamdulillah lah.
Tapi cukup terurai karena sejumlah rekayasa arus lalu lintas sudah diberlakukan oleh pihak kepolisian.
Budaya pesisir Sibolga ini apa nih, Kang?
Dari kami juga, satu, jangan lupa imunisasi.
Karenanya tadi kami membuka Zoom untuk semuanya untuk bisa melihat melalui Zoom.
Tidak kecapean, Pak, gitu.
Selain itu ditemukan juga aliran penggunaan uang sebagaimana perintah SYL.
Nggak semuanya bulat itu berisi titik, setengahnya aja.
Kualitas buah yang baik bahkan mampu mendongkrak harga jual buah.
Tidak pernah kalah, namun pada malam ini mengalami kekalahan.
Nah sebenarnya momen apa sih Gas yang bikin lu bisa dapet tempat di tim itu waktu itu?
Sifatnya kalau memberikan panduan atau informasi pada masyarakat ya, nasabah ya.
Jadi penyebabnya juga harus ditangani, kemudian osteoporosisnya juga ditangani.
Terus yang kedua India ya Mas ya.
Ini memberikan energi baru buat apa namanya Borneo.
Mungkin di kota-kota besar ya metropolitan seperti Jakarta mungkin hampir sebagian besar paham ya.
Kalau Fernando mungkin udah nonton juga di vlognya.
Karena kalau ngelihat harga anak anak lokal sekarang.
Mereka punya pemain-pemain yang bagus sih. Dan banyak pemain dari Euroleague.
Dan bermain sebagaimana kita bisa bermain lepas ketika menghadapi Korea Selatan maupun Jordania.
Dalam satu sisi ya lumayan oke juga, cuma kurang aja gitu. Jadi.
Sempat terjadi beberapa masalah di awal pengoperasian ini.
Kemudian juga peternakan itu membutuhkan bahan baku gandum.
Sejujurnya untuk saat ini gue gak setuju.
Karena dia kesempatan untuk dapetin menit bermain juga cukup oke lah.
Ini yang masih bermain di.
Dan juga yang pemain ini, yang pemain DBL Papua.
Dulu aku di SSB ABC.
Saya rasa kita sama, rakyat Indonesia, saya, kita semua.
Kalau Neno baru balik dari cedera sih, kemarin gue liat Jakarta juga mainnya sedikit banget.
Nah, kami akan mengajak Anda berkaca dari kecelakaan bus di Subang ini.
Dan ini terbukti bahwa indeks harga saham gabungan langsung melonjak 1,3%.
Negeri juga bisa berkontribusi.
Dan gue yakin ini untuk Ansu ya.
Lihat tuh, banyak banget kan makanannya.
Sedangkan Prawira itu lebih angkanya lebih di angka 20 gitu.
Tinggal ditekan sambil diputar seperti ini, keluar deh isinya.
Terhadap layanan-layanan yang menerus tadi.
Bisa menjadi apa ya?
Raffi Ahmad, contoh aja nih, yang dipakai Raffi Ahmad. Iya. Iya.

Kalian bisa tulis di kolom komentar siapa nih.
Untuk semua pihak untuk mengeceknya.
Karena secara squad hanya mungkin Joseph Desmet, Handry Satria.
Jangkauannya agak jauh gitu, sulit medannya dan lain sebagainya gitu.
Apalagi levelnya udah NBA Australia ya.
Apa hal yang membuat lu ketagihan kan?
Kekalahan 4 poin gitu. Jadi ya it's a tough loss, tapi ya memang namanya pertandingan ada yang menang ada yang kalah menurut gua. Jadi.
Nah, kalau tadi ngomongin soal fashion, gue lebih ke merchandise lokal sama band, merchandise band lokal.
Apalagi Rizky Ridho tidak bisa main karena kartu merah.
Dan harus ditindaklanjuti segera oleh pemerintah Provinsi Sumatera Barat bersama penegak hukum begitu.
Superior juga di Thailand karena dia juga kalau gue lihat dari skuadnya juga bawa tambahan. Kalau
Kita juga senang ya makan-makan sajian Lebaran gitu.
Contohnya, terpidana mati kasus narkoba asal India, Gurdip Singh.
Tapi mungkin pada momen tertentu mereka tidak terlalu padat mendapatkan side job ini.
Terus Bali juga yang performanya.
Yang tadi Anda tanya apa Ketua Mahkamah Konstitusi atau Ketua Mahkamah Agung.
Apalagi kalau misalnya Mbak Dini misalnya mau sahur gitu.
Tapi lu liat Dangnya Rico gak yang dia crossover?
Keliling dulu pas tahun 98 itu mangkal di sini, mulai mangkal di sini.
Bahkan kami hibahkan untuk Pemko Tangerang.
Lu mau buat YouTube juga kan bisa. YouTube belum kepikiran sih, tapi
Kompetisi, tapi yang mencari ya biar.
Cukup proporsional dan contender lah buat masuk playoff gitu.
Kurang apa lagi gitu Widi gitu kan.
Utamanya kalau Blackpink ini mereka ada eksistensialis gitu ya.
Lalu secara ilmiahnya juga.
Gue ngelihatnya untuk adjustment dan lain-lain gitu.
Terus kita resting 7 hari untuk ke sini.
Nah, lalu sebenarnya sejauh apa pembubaran partai politik?
Yang nonton di rumah juga merasakan atmosfernya.
Ya, iming-iming pasif income yang tidak bertanggung jawab.
Mbak Aminah sebenarnya Mbak Aminah itu dan keluarga itu ya.
Terus agak susah juga cari makanan yang cocok, yang pasti harus bawa cemilan.
Presiden Jokowi gencar bagi-bagi bantuan sosial berupa bahan pangan maupun uang tunai.
Kebijakan Australia itu sangat lebih ramah pada orang tua baru.
Lahan darat tersebar di tiga desa, yaitu Desa Sumur Geneng, Desa Kaliuntu, dan Desa Wadung.
Sempat kehilangan sentuhannya aja gitu di pertandingan pertama itu ya.
Ya, selain masalah pemain ya masalah itu tadi infrastruktur dibenerin lah.
Bisa memberikan dampak yang luar biasa gitu.
Dua tim yang lolos untuk kemudian bisa masuk ke babak.
Ya gue tau lah Surabaya kan sangat identik dengan CLS dan Pasifik ya.
Masih bawa-bawa tas pemain lain.
Dengan rataan double double nya dengan asis.
Mungkin ya seminggu sekali kita bakal update.
Tapi yang terjadi waktu itu adalah banyak para mahasiswa-mahasiswi yang kemudian ngemplang istilahnya ya.
Karena dimasak dalam porsi besar, kita masak dulu kacangnya ya.
Sebenarnya kita waktu itu sama Effendi Ghazali ya.
Di mana over the counter market berbeda konsepnya dengan IDX.
Mau milih PNI atau milih PKI atau milih Masyumi begitu ya.
Nah, jedanya tuh di window itu.
Sudah menjadi tradisi masyarakat pesisir Sibolga menggelar basi kambang usai akad nikah.
Bersantai menikmati pantai berpasir putih.
Ada 7 langkah penting yang bisa dilakukan untuk mengelola keuangan saat dapat rejeki dadakan.
Tinggalkan dan berada di sini entah sampai kapan.
Gue kan tinggal misalnya di PSKD di Senen gitu kan ya.
Sehingga harapannya tadi semua pihak bisa menerima hasil yang terpenting itu.
Bagaimana kemudian sosiologi melihat itu, Pak?
Anak bangsa Indonesia harus punya karakter pantang menyerah.
Bokap gue setahun sekali ya. Atau lebih apa?
Jadi kayaknya udah terlalu lama.
Jajanan zaman kita kecil yang bentuknya seperti telinga gajah.
Jatuh, termasuk salah satunya hindari lantai licin. Kemudian tadi juga ada di selain pola aktivitas.
Dior kan umurnya udah tambah tua juga.
Dan juga para pemain.
Kedua nanti gimana kiprah PJ.
Di maraknya dominasi para pemain asing dan juga para pemain senior.
Nah, biasanya akan mulai menurun di usia 40 tahun.
Yang ini bukan debus pemirsa, tapi lagi goreng pisang.
Jadi hanya tiga tim yang punya DNA juara.
Investor masih akan memandang fundamental ekonomi kita yang baik sehingga pasar keuangan kita pun juga tetap akan terjaga.
Ini namanya menjelajah Indonesia melalui kuliner dari berbagai daerah di Nusantara.
Dan kemudian dia akan tidak bisa bekerja karena otomatis credit recordnya dia akan rusak.
Iya. Iya, aku juga lagi.
Udah, thank you udah dengerin teman-teman di episode kali ini.
Sesuai dengan kebutuhan warga masyarakat.
Nah, ini serta-merta langsung dicap karena dia dalam tanda kutip seakan-akan memperkenalkan broker dari luar.
Kami baru saja melakukan pembukaan Rakernas 6 Projo.
Saya sudah kenyang dan juga hari sudah mulai gelap.
Yes, mulai 1 April 2022 Korea Selatan akan membuka pintu masuk bagi wisatawan mancanegara nih.
Jika tinggal sisa 5 detik dalam sebuah pertandingan.
Artinya dengan satu putaran saja tentu.
Sehingga ini bisa meningkatkan kualitas dari
Calon terpidana mati yang muslim itu semua pada malam terakhir itu saya bawakan pada hari terakhir.
Kalau di Australia itu sebenarnya tidak ada secara kebijakan atau aturan.
Karena robot trading itu adalah sebuah mekanisme teknik trading.
Ini sekarang di gudang kenyalnya. Jadi
Terus juga mungkin pemain-pemain kayak Rizky Agung Pranata juga datang.
Artinya saat ini kita tinggal menunggu calon presiden dan calon wakil presiden dari nomor urut 02.
Untuk meningkatkan level pemain-pemain yang ada di bawah.
Jadi kalau kita bandingkan replication zero-nya, ini artinya penularannya ya.
Udah 75% lagi sih katanya kalau di Jakarta.
Jadi kayak mungkin gamenya agak agak menurun di ketika lawan Arab.
Sebenarnya kalau nyetir kayaknya nggak mungkin kan.
Ini sebenarnya sejujurnya ini thrifting, Pak.
Dan gue liat IG nya kayak gak pemain basket.
Jadi ini menurut saya harus jadi prioritas juga untuk pembenahan ya pemilu kita tadi.
Sudah menjadi tradisi, para ibu di Desa Sakra, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat, bergotong royong menjelang pesta adat digelar.
NSH tuh peringkat di Dua.
Akan memberikan visa untuk wisatawan Indonesia.
Bahkan kami ke mana terminal di Bitung.
Kita hari ini kembali akan membahas tentang IBL ya, berarti ya. IBL.
Tapi ya gue ngeliat pun di lokalnya mereka dengan menambahkan ada edition si Anto, ada Reza, ada Nixon.
Di Jawa dia sering ke kepentingan-kepentingan ritual.
Hampir pasti puntung-puntung ini akan terlantar dan berceceran di sekitar kita.
Tinggi lu udah maksudnya udah menjulang banget gak sih di antara teman teman yang lain?
Faktornya ke situ juga sih. Cuman ya emang kemauan sendiri juga sih di Perbanas gitu.
Ini kami lakukan pantauan sejak tahun lalu, tapi sebelumnya di tahun-tahun sebelumnya juga ada laporan serupa dari masyarakat.
Tadi jumlahnya disebutkan adalah masyarakat miskin adalah soal pangan.
Mencari tempatnya kebanyakan tim-tim tuh.
Oh. Lawan sekolah itu.
Kalau nyimpan nyimpan harus sewa lah.
Ke Bima Perkasa gitu. Ini masih rumor aja.
Dengan Daniel tuh Coach Cacing nggak pusing lah masalah siapa yang.
Itu nggak terbayangkan dalam sejarah.
Penjual dan pembelinya itu bilateral.
Dulu lah. Kita jadi ini aja dulu.
Ini akan menurunkan ketidakpastian apabila kalau sekiranya berlanjut sampai dengan putaran kedua ya.
Antara lain subsidi energi.
Misalnya seperti makanan, minuman, tekstil dan produk tekstil, percetakan, serta transportasi.
Dan dengan performance di musim depan.
Oke. Jadi pelajaran buat ke adik kelasnya kayak gitu sih. Menurut aku ya, sama yang lainnya juga gitu.
Di PSKD tuh banyak banget lah yang aku bisa pelajarin tentang kehidupan aku, maksudnya ke depan gitu kan.
So in the beginning, I drive around with my bike, like around the island. I didn't see any waves, like not.
Sarapan apa tadi di sekolah, eh, di rumah.
Karena banyaknya perayaan atau hari besar yang memerlukan kostum.
ah ini sekolah, maksudnya kayak belum pernah dengar gitu loh nama PSKD.
Nah, dari angka ini lalu kita cocokkan dengan penghasilan setiap bulan yang pasti kita terima.
Industri tekstil memang salah satu yang
Karena kan di musim musim sebelumnya kita jarang ya.
Guard, jadi istilahnya dribble harus lebih bagus.
Seperti risoles, aneka gorengan, kolak.
Dan merasa all alone.
Ketemunya bulu tiap hari makanya kan.
Kita bukan berbicara bisnis sebagai hal yang negatif.
Karena secara sizing mereka cukup bagus di antara pemain-pemain lainnya ya.
6 pakai mentega dan selai sarikaya.
Karena kalau kita berlanjut sampai dengan putaran kedua tentu dari sisi ketidakpastiannya akan cenderung tinggi.
Terus Tangerang Hawks yang tiba-tiba ngedrop.
Semoga bisa diperbaiki di next week ya berarti ya.
Ya kalau kita lihat highlight di Rocky Padilla memang.
Terpinggirkan artinya karena dengan banyaknya kondisi seperti ini.
Saya kira kalau Kang Saan dan kawan-kawan nanti berjuang ya.

Dan untuk mempertahankan daya beli masyarakat.
Ada Sekjen Partai Garuda Yohana Murtika.
Kalahnya juga low scoring game lagi gitu.
Kacamata apa? Gue nggak tahu, jujur aja. Gue sih nggak tahu ini kacamata apa, cuman gue punya salah satu
Karena memang sekali lagi delta variannya itu cepat sekali penyebarannya.
Karena mereka berlatih dan juga bermain bersama pemain-pemain yang notabene-nya.
Nah, kue ini dibuat dari tepung beras, santan, dan juga gula merah.
Apa yang menjadi kendala di lapangan, Mbak Ninis?
Apa skill yang dia punya gitu.
Buat game yang satu ini bakal sangat panas sih menurut gue.
Juga mereka udah pantas lah main di level yang lebih tinggi.
Hari ini sudah menambah personil baru ya berarti ya, Boy.
Tapi nih pemain secara perolehan angka konsisten gitu di Raja Wali.
Kualitas buah yang baik mendongkrak harga buah belimbing madu.
Yang dilaporkan pemiliknya sedang dalam kondisi sakit.
Dia tidak terdaftar di Bappebti, tetapi dia legal di luar negeri.
Dulu memang mereka bersepakat untuk melakukan revisi undang undang pemilu.
Juga sebenarnya sayang aja gitu kan. Akhirnya kita yang ngejar kan di akhir tuh.
Naik kereta kan langsung ke penumpangnya pengantaran masuk. Nah, FOMO.
Ya jangan, nanti seperti di Amerika atau di Eropa.
Dikasih waktu buat keluarga dulu.
Yang bisa jadi senjata Prawira.
Cuman ya mungkin kalau misalkan Coach Meldy punya role lain itu beda cerita sih kayak gitu. Yang.
Ya sayangnya mereka kehilangan Semi Ojeleye.
Ini kan secara kekuatan juga tidak lengkap gitu ya.
Maksudnya dalam artian mereka bisa loh gitu keluar dari bayang-bayang tight game gitu ya.
Meski tempatnya nyelempit di dalam pasar.
Saya mau ketemu, saya rasa Mas Gibran mau ketemu saya.
Foster ya kalau Prawira Bandung punya pemain lokalnya gitu.
Iya, maksudnya case nya yang tua tua gitu loh.
Kawasan yang cukup berliku dan tanjakan.
Dan ya walaupun dengan hasil yang kurang memuaskan sih ya sebenarnya buat nonton gitu kan.
Cuman dia memang butuh bantuan dari segi paint area, dari segi big man.
Dari sang ayah tahun 1984 silam.
Nah, ini bisa disimulasikan sejak awal sehingga kita juga nggak terburu-buru gitu ya.
Dam juga idealnya juga 3-4 bukan 5 gitu kan.
Apa namanya itu yang tertulis ya dari CNN Indonesia.
Sudah ada aturannya, artinya sudah sesuai dengan regulasi.
Dan itu besarnya juga bukan main ya. 8 juta.
Cuman ya gue melihat PJ masih ini sih.
Dan harapannya juga memang kalau misalnya ngelihat draft ini.
Yang mulia dari Kementerian Sosial.
Kelas ekonomi. Meski demikian, tingginya antusiasme itu membuat sebagian penumpang khawatir. Aja, nggak.
Oke, mungkin segitu dulu ya pembahasan.
Serta individu yang hidup dengan kondisi tersebut.
Mungkin dia melihat ada seorang si Edo.
Tapi di sini saya bicara pendidikan untuk kampus-kampus yang kelas A.
Mulai dibuat gedung yang baru dan kemudian diresmikan tahun 1992 oleh Pak Harto, dan dengan bentuk arsitektural yang baru memang dianggap sangat mengganggu.
Jadi ini hanya merupakan langkah pertama.
Salah satu yang menggeluti bidang komunikasi dengan hewan adalah Rajanti.
Artinya mereka juga bisa berbelanja di situ.
Karena pertahanan kita di laga nanti akan sedikit berkurang dengan tidak adanya Rizky Ridho.
Atau bisa-bisa jadi karena punya penyakit pengeroposan tulang ini tanpa adanya stimulus.
Karena tiap-tiap daerah itu mereka punya ciri khas juga.
Terus gue coba main basket.
Kita minta tolong Pak Menperin sama Pak Menko Ekon.
Yang akan pick. Jadi minimal.
Oke, ini kalau di masa mudik Lebaran gini, biasanya keisi penuh nggak nih?
Sepi banget sebelum-sebelumnya mah.
Cuma pakaian tok yang bisa diselamati.
Variannya itu diserahkan kepada pembentuk undang-undang.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono meninjau lokasi bencana banjir di Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat.
Ya berarti Anda paham, Anda akan mengambil porsi dari dana yang sudah ada.
Yang pertama itu kan sampai 200-an ribu itu.
Si Chris Dalio ini demen banget sama pemain yang.
Jadi memang secara kesiapan.
Ya, PJ Prawira waktu itu memang secara posisi sebenarnya PJ udah bisa ngambil game.
Pure, kemudian dengan yang rekomendasi.
Karena scouting college itu mulai dari.
Saat ini, Pasar Kumbasari yang berdiri di atas lahan 6.300 meter persegi itu kembali direvitalisasi.
Dulu tuh shootnya gini. Kayak kiri gitu, kayak suka dibilang.
West Bandit Solo gitu ya. Nah, itu kan Kemudian dia.
Kali Abastalk terbentuk ya Cen ya. 3 tahun lalu ya kita terakhir tag langsung ya. Pernah.
Sementara untuk daerah yang tidak terlalu rawan gempa, perbandingan itu bisa semakin besar.
Banyak sekali sekarang generasi Z yang terjerat pinjol.
Rumornya kan Rans udah di Britama ya, ya mungkin PT-PT sama Dewa diajakin ya udahlah ke Solo aja gitu. Hmm.
Ya, we'll see nanti ketika melawan Prawira seperti apa.
Gak apa-apa menurut gue karena dia bisa membawa kepercayaan itu di lapangan gitu. Tapi ya.
Berpihak kepada rakyat Indonesia.
Yang pastinya. Tapi hari ini cukup spesial karena kita sedikit berbeda nih.
Yang dikeluarkan bagi-bagi bansos belakangan ini termasuk dengan bantuan langsung tunai.
Tapi ya gue melihat dari kedua asing ini so far yang cukup.
Atau pasangan itu maksudnya.
Dan Prawira juga walaupun nggak seburuk Dewa United, cuman ada sedikit missing link lah.
Kayaknya gue pernah lihat lu ini deh.
Yang paling penting adalah membawa barang seringkas mungkin.
Jadi kita set Udah jadi warga ibu kota ya?
Mas Adi kan pakai sepatunya New Balance kan, local pride.
Dengan begitu maka selain apa ya kelolaan.
Ayam yang sudah diangkat akan ditata sebelum nantinya dijajakan di meja prasmanan untuk dipilih para pelanggan.
Nah, ini ngomongin Ji, ini gue pengen buka topik sebenarnya. Tadi gue di jalan tuh mikir ya, yang menarik apa gitu ya dari persiapan tim ini ya.
Yang kemudian lebih banyak menitik beratkan kepada hukum pidana.
Mau ke Pulau Sulawesi, ada nasi kuning Manado di sini.
Dan tidak semua masyarakat pun bisa menguasai dan memahami ekonomi itu sendiri.

Padahal secara posisi aja udah beda.
Boleh Pak, saya nasi gudeg komplit ya. Oh, iya. Minumnya sekarang lagi aus, es teh tawar ya.
Terkait dengan program bantuan pangan beras cadangan pangan pemerintah.
Untuk bagian-bagian yang terbuang ya, yang dianggap sebagai bagian yang tidak dikonsumsi oleh kelas atas.
Ya, jadi memang selama satu bulan beroperasi LRT Jabodebek,
Karena kalau yang lain gue belum pernah lihat jujur aja. CSM.
Tapi ya kita lihat nanti di game selanjutnya sih karena bakalan seru banget sih pastinya sih.
Sekali, tapi gue udah lihat jelas bahwa nih Jason nih. Iya.
Lemes karena nggak boleh naik motor.
Sedangkan waktu Lebaran itu malah sewa baju pada banyak.
Gue bagaimana Jurox dan juga KG yang di putaran 1 gak main, di putaran 2 main. Justru.
Dari kayak Luka Doncic misalkan yang kayak dia naikin massa ototnya gitu.
Sama partnernya Jabari itu.
Kita akan membuat ikan teri kacang sambal.
Dengan tiga asing di lapangan kan itu something bad lah untuk tim IBL tahun ini.
Nah, itu masalah Prawira ke depannya ya.
Atau betul atau tidak itu?
Jadi sama-sama belajar gitu. Ya.
Ke dalam kompetisi BCL ini terdapat 5 slot asing, di mana di setiap pertandingannya.
Jadi kalau MK konsisten, ini perkara sudah selesai.
Perayaan Natal maupun akhir tahun.
Makanya kalau misalkan ini toko bukan punya sendiri, sewa, mungkin orang udah pada gulung tikar.
Pola pamor merupakan hiasan, motif atau ornamen yang terdapat pada bilah khas Melayu.
Oke, Mas Aji sudah berapa lama ya ada di Jepang, ada di Kobe?
Kota atau venue biasanya begitu.
Antara lain berupa program Keluarga Harapan atau PKH.
SD mainnya kalau nggak salah ya main aja gitu kan.
Tapi verifikasinya sangat rendah.
Tapi selebihnya pemain-pemain yang menjadi pemain di kompetisi domestik.
Selain itu, banyaknya merek pakan hingga berbagai perlengkapan kucing selalu membutuhkan brand ambasador kucing.
Kira-kira faktor apa saja yang bisa meringankan vonis dan bahkan memberatkan begitu untuk dua terdakwa ini?
Ini Italia mungkin kalau delapan besar sih masih bisa lolos ya.
Satu squad itu bisa kompak sepanjang Sepanjang liga. Sepanjang liga, Sepanjang season, betul.
Insya Allah nanti mungkin di tahun kesekian.
Ada pemanfaatan PNBP untuk peningkatan layanan itu sendiri.
Terus nanti buka puasanya itu sekitar jam.
Lu kan masih di Amerika waktu itu posisi kan?
Pengawalan terhadap program prioritas nasional.
Gak mengharapkan Yeskiel untuk step up lebih gitu. Tapi.
Tapi kan secara sizing kalau di bawahnya mungkin di situ Amir William.
Jadi kayak gue lihat pergantian asing ini cukup memberikan warna baru dan juga memberikan apa ya, memberikan nafas baru nih buat Borneo.
Karena gamelan Bike Bike Workshop ini diadakan di negara Kanada.
Kemudian isian-isian materi-materinya juga saya ikut berperan.
Menurutnya, jumlah kucing yang mati hingga 14 Juli menjadi 26 ekor dari 8 RT yang melapor.
Atau justru tim-tim yang agak-agak kurang meyakinkan.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Bahkan nilai transaksinya pun tergolong jumbo, yaitu 16 triliun rupiah.
Saatnya isi tenaga lagi nih, tentunya dengan kulineran.
Masih buat gue kurang yakin.
Kalau misalnya kalian mau yang lokal-lokalan tuh.
Even di tempat kerja pun kalau kita berada di ruangan harus pakai masker.
Siapa pun itu bisa perbankan, bisa asuransi.
Hampir semua partai yang sekarang besar.
Ini terlihat sengaja sebagai kendaraan politik akhirnya digunakan oleh Jokowi, begitu?
Jadi pemerintah Korea Selatan memang sejak awal ini sudah.
Apakah memang kita melihat dari segi income kita dirasa tidak cukup untuk menutupi pengeluaran?
Ya, bisa dibilang ya karena beberapa juga yang home base nya tuh di kota lain gitu kan.
Iya, Piala Dunia di situ doang.
Kalau pasar yang lama itu los sayurnya di lantai 1.
Terapi injeksi antibiotik harus segera diberikan.
Dan dapat saya informasikan kepada Anda bahwa
Kan udah gak ada bapak itu udah gak ada klubnya.
Erwin menambahkan imbal hasil atau yield SBN Indonesia tenor 10 tahun naik ke posisi 6.
Maksain untuk lu terlihat eye catching, sabarlah Pak gitu.
Dan dia adalah adiknya Ahmad Riza Patria.
Kalau secara fashion ya, gue lebih ke merchandise lokal.
Cuman tapi yang saya melihat sih dari beberapa partisipasi dari Mens Foodie ya.
Mungkin dari review singkat dari gua aja mungkin ya. Benar-benar.
Dan perlu diketahui bahwa.
Hasil uji praklinis 1 diklaim memiliki hasil yang baik dan menjanjikan.
Pemain asingnya udah ketemu koneksinya antara asing lokal terus kayak.
Apakah itu termasuk pembahasan Prof di istana waktu itu?
Untuk misal di jangka yang memang tidak terlalu ramai itu 10 meter, 20 bisa.
Ijab kabul menjadi tanda mereka sah sebagai pasangan suami istri.
Ternyata di game keempat ini, di pertandingan keempat kemarin lawan Pacific.
Menjadi saksi sejarah berbagai
Gue pakai Uniqlo. Wih, yang netral ya. Ya. Kayaknya Uniqlo-nya pernah dipakai sama Yosiolo nih. Wah.
Jadi kami untuk kapasitas waktu untuk istirahat hanya minimal 1 jam ya pasti, untuk maksimalnya tidak lebih dari 1 jam.
Saya bilang Pak Nasir itu berdiskusi panjang dengan Aidit.
Ada juga ini yang dia itu semua dikasih merek sama dia.
Dan so far gue ngelihatnya dari mulai mereka mendatangkan kembali Mr. MVP pastinya ada Brandon Francis dan juga ada legend EuroLeague itu ada James Gist kan itu.
Widi 9. Widi sama Andre 9 poin.
Dengan udah bermain sama Jared Shaw lama.
Dan hingga 400 ribu bisnis juga terkena dampaknya.
Apa ya? Gue ngeliat dia sejak sejak apa ya? Kayak sejak Prawira abis final kemarin tuh Reza Guntara jadi sosok yang benar-benar he's the main character buat buat PJ sih.
Nah, tapi ini game yang.
Pak, ini kalau kita lihat Pak, dengan meningkatnya angka kasus positif harian, kemudian berpengaruh pada fasilitas kesehatan.
Terus ada rasa-rasa terakhirnya sih nggak terlalu pahit ya.
Di UU ITE disebutkan itu pasal 32 atau berapa gitu.
Lalu, kenapa ya tempat wisata ini memakai nama dari bahasa Spanyol?
Kalau dia mau tempat khusus, misalnya untuk olahraga gitu ya.
Dapat rekomendasi dari keluarga juga, pernah belanja di toko Supra ini.
Tim kan kemarin mereka tuh baru official tuh tanggal 14 Desember ya kalau nggak salah ya.
Dan menipiskan skor gitu.
Itu salah satu mungkin highlight terbaik lu lah yang 20 poin itu kalau nggak salah lu main lawan apa gitu.
Ini kan juga bisa upaya untuk mendorong efektivitas di parlemen.
Saya dapat doktor juga dalam ilmu politik.
Di mana IHSG naik 4,87%.
Dan ketika dia tampil lumayan baik di 4 pertandingan awal ini, gue gak ini sih, gak terlalu ini sih.
Pelajari dan pahami strategi dan teknik investasi.
SOP di lapas itu memang harus dikunci.
Sudah sesuai dengan prosedur yang dilakukan oleh kesehatan.
Biasanya saya main solo atau sama band, tapi untuk pertunjukan ini kita menjadi satu kelompok.
Nggak usah dilihat HP gini-gini aja terus ya.
Lalu yang kedua, pastikan side job Anda itu memang betul-betul menambah kesejahteraan untuk keluarga Anda.
Yang selalu ramai dikunjungi oleh para pembeli.
Bisa juga menambah lubang-lubang yang.
Seperti seorang pemilik warung kelontong di Sukamulya, Kabupaten Tangerang ini.
Jadi kalau masalah kualitas dan.
Jadinya kita udah punya apa ya.
Yang akan menggunakan moda transportasi ini.
Terproteksinya ini tuh karena vaksin sebetulnya. Mungkin.
Mulai level amatir hingga grandmaster.
Sampah plastik yang dibuang orang ke laut dibawa arus dan membentuk gugusan sampah di mana-mana.
Sekali lagi bukannya kita menggurui tapi ya.
Lebih memilih opsi solusi utama vaksinasi massal untuk mengatasi penyebaran pandemi ini, Pak?
Dan katanya yang tinggal 4 pemain asing sih.
Kemudian pada saat menyerang mereka menggunakan lapangan tengah dengan baik.
Si Ricardo Day ini bisa menjadi pilihan terakhir untuk ngelakuin isolation gitu.
Antara kelompok-kelompok organisasi.
Tapi mama lu berarti asli mana? Jakarta mama lu?

Gue jamin sih ini pertandingan bakal seru sih.
Tapi ini kan sisa-sisa yang di daerah sudah nggak laku lagi.
Jangan hanya karena FOMO jadi juga ikutan war ticket sampai akhirnya stres kalau nggak dapet tiket.
Jadi ini adalah salah satu jenis dari kelupaan, yaitu linglung begitu ya, atau absent mindedness gitu.
Barangkali yang sistem alarm yang harus kita tingkatkan ya.
Dan juga saat melawan Jordan serta Korea Selatan, maka peluang kita untuk menahan Ghana cukup besar.
Yang KFC itu. Gue lihat itu yang gue bilang badan lu makin bagus kayaknya di situ tuh. Lu one on one menang mulu ya?
Banyak pemain yang menurut gue cukup nanggung.
Untuk mengatasi kekurangan-kekurangan UUD 45 hasil amandemen itu.
Mengakibatkan pemilu tidak bisa dilaksanakan.
Udah banyak review-review orang di kantor karena.
Nah, bentar, gue nggak harus jawab cepet kan? Nggak.
Kalau gue bisa bilang ya cukup ada improvement lah.
Namun sebagian lain masih bertahan di lokasi pengungsian.
Sekarang saya mau berburu camilan manis nih.
Leker awalnya berasal dari bahasa Belanda yaitu lekker, yang artinya enak.
Saya baru baca tadi di WA Group katanya GoFood ya.
Apa yang baru kemarin masuk rookie?
Oke, Mas Gibran, Anda berkomunikasi dengan Presiden sebelum mencoret
Tapi selalu ada gitu bibit-bibit.
Pakaian bekas itu untuk periode Januari ke September 2022 ini.
Jadi di sini ada kata-kata visitors itu jangan diartikan sebagai wisatawan, pengunjung.
Itu kan pure ya, tidak dimiliki oleh siapa pun.
Merasa kaget juga kenapa nggak main di Britama gitu ya.
Susah juga untuk merebut masa Surabaya.
Soal bagaimana kemudian apakah di tengah masyarakat ada rencana gugatan undang-undang pemilu.
Di beberapa game scrimmage game dia masih.
Juta surat suara yang terbuang gitu ya.
Tiga angkanya pun mungkin persentasenya di antara.
Namun masih ada sederet pekerjaan rumah yang menanti Bursa Efek Indonesia maupun para anggota bursa lainnya pada 2000.
Apalagi sudah beraktivitas seharian.
Dalam tinjauannya, Basuki mencurigai penebangan liar di hutan yang menjadi penyebab banjir bandang.
Ya menurut gue dia cuma dia harus ini sih mempertebal badannya sih ya.
Yang berhasil menjawab pertanyaan dari panitia.
Cedera. Iya. Berarti emang dia bawa sial.
Berarti sampai proses di Imam Samudra Pak Hasan benar-benar sampai akhir ya?
Mungkin ya mereka bisa ngeliat lawan di SEA Games ya.
Dari Rans bisa compete ketika melawan si Big Four ini ya. Gue harapnya si Caldwell juga bisa konsisten.
Telat dimaininnya itu juga bisa jadi faktor.
Sebenarnya strateginya bisa diambil atau sama dengan saat menghadapi Uzbekistan?
Denny adalah alumni STPDN.
Untuk kemudian dikirim ke beberapa sekolah tersebut.
Akan semakin sadar lagi dugaan politisasi bansos yang belakangan dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Bahwa pemain-pemain yang dominan di bawah P ini sedikit menghilang nih kalau.
Misalnya untuk cuci mobil, untuk siram tanaman.
Bapak, kalau kita bicara mengenai literasi ya, ini juga ternyata tidak hanya terjadi di kalangan muda.
Sempet ngikutin dia ketika dia bermain di.
Pertemuan di Teuku Umar, apakah juga Pak Jokowi dilibatkan dan mengetahui soal deklarasi hari ini, Mbak? Maksudnya?
Milik seorang warga Cempaka Baru, Kemayoran, Jakarta Pusat pada 16 Oktober. Tidak berhasil.
Bagaimana orang mengambil keputusan dalam tempo yang pendek, bahkan dikasih lama pun tidak bisa, pilihannya itu.
Ya, masih diupayakan memang.
Ya, gue setuju sih karena memang Raja Wali Medan sangat sangat bergantung ke pemain asingnya sih.
Jadi lokal-lokal produk dari masing-masing terminal misalkan ada di Solo gitu.
Juga apakah kebaya secara keseluruhan.
Jadi kayak banyak-banyak insight-insight juga nih kita.
Khususnya Arif Rahman itu tidak tahu menaung terkait peristiwa ini.
Rans yang boleh dibilang kemarin juga hampir nggak lolos ya ke playoff.
dengan apa ya dengan modal ini ya dan itu juga masih dianggap sebagai game yang kacau lah ya
Mereka belum pernah coba. Ya, musim ini
Juga nih nanyanya dan kita berdua nggak bisa jawab.
Dengan membawa dua orang putranya, yakni Atif Kamal yang berusia 3 tahun.
Yang digagas beliau sendiri.
Ya itu pilihan tim juga ya.
Dan ini perlu menjadi catatan kita semuanya bahwa ancaman kekerasan di lembaga pendidikan melalui klik atau geng tadi itu sangat terbuka luas.
Seringkali yang kita temukan bahwa ya orang semakin ke sini kan juga semakin banyak yang meminjam pinjol gitu.
Sekarang kita wawancara yang.
Jeda ini membuat beberapa tim khususnya yang mempunyai.
Nah, itu salah satunya. Nah, itu harus sering cek untuk bone mass-nya.
200 titik deforestasi atau kerusakan hutan yang kami temukan di dua kabupaten ini.
Yaitu Pelita Jaya dan Satria Muda ya.
Saya pun berangkat menuju puncak dari wilayah Tendean, Jakarta Selatan melewati gerbang tol Kuningan 2, kemudian tol Jagorawi.
Ini yang kita sebut sebagai dinasti politik.
Karena perempuan itu kan kadang-kadang mendapatkan bulanan kan atau menstruasi itu.
Nah, yang kedua, pemerintah harus bernyali melawan penjahat lingkungan.
You take data flows and digital trade, for instance, there's clearly going to be
Meski begitu, Jokowi memastikan akan ikut menonton perhelatan MotoGP di sirkuit Mandalika.
Keterbukaan informasi, engagement, pendekatan.
Yang tentunya pastinya level permainan pemain-pemainnya lebih tinggi.
CCTV, si pelaku lantas merusak dan mematahkan CCTV di atas warung.
Apa namanya, gue ngikutin banget musik, satu satu musik lah, satu genre musik ini dari gue SMA. Hmm. Terus.
Dan mengurangi jumlah kantong-kantong kemiskinan.
Bagaimana nanti regulasi terkait dengan pemain asing dan juga
Tapi MPR itu masih berwenang mengubah undang-undang dasar.
Potensi aliran dana bisa macam-macam.
Itu menjadi tamparan sih untuk pemainnya.
Dependensi itu kan ketergantungan dari generasi yang di
Ini cukup besar juga.
Tapi menurut saya yang harus diingat adalah nilai Monas dan Stasiun Gambir berada di jantung ibu kota.
Setiap kali keluar kita harus pakai masker.
Langsung aku ceritain sama kepala sekolahnya.
Jika memang diperlukan penambahan, maka kami akan bekerja sama dengan Kementerian Perhubungan.
Karena itu saya kira perubahan undang-undang ini harus disegerakan.
Menambah koleksi baju pesta. Lagi ini adalah aset saya ya, mau sekecil apa pun ataupun semahal apa pun.
Gue masih speechless sih ini dengan hasil ini.
Kita kalau nggak punya agunan, apa segala macam kan.
Inflasi di dalam negeri karena kebutuhan beberapa bahan baku makanan minuman.
Memilih atau mengubah model keserentakan.
Sebelumnya, ia merupakan pemasok arang bagi pelopor bakpia Taman Sari, Kwik Sun Kok atau Bah Sun.
Berkontribusinya melalui apa? Melalui cara mereka berperilaku yang baik.
Jadi gampang aja dan juga murah meriah ya untuk bisa masak masakan khas Indonesia di sana ya Mbak ya?
Jaga nutrisi di rumah pun juga begitu.
Andrew Lansun nih pemain yang ya tadi kayak Esa sebenarnya posisinya tuh guard, big guard.
Kalau misalnya tadi Mas Leo bilang sebenarnya bukan aspek keselamatan atau alasan keselamatan ini menjadi faktor untuk pertimbangan.
Akan setor ke IBL latest tanggal 14 Januari.
Pak, kenapa bertahan di Pasar Kumbasari untuk jualan souvenir ini? Salah satu.
Walaupun memang kalau dibilang size masih agak kurang.
Karena mereka bermain di Bandung.
Nah, tapi kemudian dalam setiap pembahasan undang-undang pemilu juga tidak pernah ada konsensus berapa gitu ya.
Kita udah sejam juga nih kita ngebahas dua game ini.
Apakah tahun ini, musim ini ya bakal jadi pembuktian buat Dame nih?
Dan klien kami meyakini bahwa ini adalah bagian daripada bentuk empati dan simpati.
Tidak semua orang meninggal dunia itu diberitahu.
Batal dulu, saya sampai pesankan betul.
Tapi variannya kemudian itu diserahkan kepada
Tahun depan mungkin dia bakal baru balik ke timnas gitu kan.
Ini mau masuk aja padat, lari gitu ya, mengganggu kan.
Maksudnya kalau tadi Fauji bilang dia apa mereka kehilangan momentum di Satria Muda, justru bukan itu momentumnya.
Mungkin ini mau ke stasiun Poncol dulu, ada yang tujuan ke Jogja atau enggak kan.
Capaian harian vaksinasi di Semarang berkisar 7.000 hingga 9.000 per hari.
Derby Eternal. Lalu Valencia Basket ada Victor Claver di situ akan berhadapan dengan AS Monaco, dan terakhir.
Kecil mungkin ya, gambaran-gambaran di season ini. Prediksi-prediksi kecil ya. Ya tentu aja kita Ya kita nggak berdua aja, Chen. Betul. Kita ditemenin sama Kapten ini sih.
Andaikan terjadi seperti yang disampaikan tadi lonjakan kasus,
Dan chance-nya pun ada karena kita udah pernah ketemu.
Terus juga foto-foto juga kadang-kadang.
Harapan yang sama juga pastinya untuk masyarakat yang ingin sekali pergi ke Korea Selatan untuk menyaksikan pariwisata di sana.
Dan pada Indonesia seluruhnya.
Yang ini sudah disepakati ya dengan ilmuwan-ilmuwan politik gitu ya Mas ya.
Udah aman atau masih ada yang tentatif, Pak?
Bagian produksi itu udah puluhan tahun yang lalu gitu.
Dan ini sebenarnya pertandingan yang udah menentukan ya bagi PJ dan Hong Kong Eastern.
Jadi baiknya di sini memang bukan A banding B gitu, enggak, karena keunggulannya dan effortnya kan memang masing-masing daerah beda-beda gitu. Ya.
Oke, mungkin geser ke Bumi Borneo kali ya, Bo ya.
Dari sebelumnya hanya 610 orang wisatawan ke Qatar.
Pilihan saya jatuh kepada burger bulgogi panggang ala Korea yang dibanderol seharga Rp42.000.
Maksud gue di clutch time juga bahkan dia bisa kasih kontribusi.
Ini yang menarik kalau kita bicara mengenai bursa kita, bahkan pertumbuhannya itu nomor 2 di Asia setelah Vietnam.
Dan ini juga memiliki satu beban sejarah ya.
Satu legacy yang baru. Dan AS Monaco kayaknya lagi membentuk itu, lagi menuju ke sana gitu.
Jadi kalau gue perlu ngotot.
Termasuk kue bulan yang menjadi cikal bakal bakpia.
Kalau masih prediktif dan tadi Anda menyebutkan bisa jadi masih ada keraguan-keraguan.
Terbayang rasanya kalau ibu menyimpan 500 kuintal, 1 ton begitu ya.
Mereka kehilangan kesempatan untuk melanjutkan hidup mereka.
Ya kan kalau pelatih masih bingung siapa yang harus.
Di internasional atau mana nih?
Dan beberapa kali sejujurnya gue juga setuju sama Abu.
Harusnya seru ya karena dari.
mereka bahwa selama ini angkanya tidak pernah tahu alasannya kenapa angka tersebut yang dipilih
Mungkin di dalam tim Spanyol ya.
Sejauh ini bagaimana implementasi penerapan atau progres dari revitalisasi Terminal A yang ada di Indonesia?
Pelopor bakpia di Pathuk adalah Lim Boxing, seorang warga keturunan Tionghoa.
Dan dia sempat pakai baju diary putih.
Kalau gue sih itu sih, apa namanya, sedikit review gitu dari Prawira. Mungkin ada tambahan?
Kita sangat-sangat menerima tentang Euroleague.
Meninggi, langsung tinggi banget jadi 173 kan.
Pembangunan fisiknya itu baru dimulai pada bulan Juni dan selesai pada akhir September kemarin.
Menit, 15 menit sekali itu terjadi Terus hari ini, Bu? Hari ini sudah berkurang, tadi terakhir itu sekitar
Motor di otak-atik kayak main puzzle.
Lu SMA pasti ke 70, kuliah pasti ke UPH.
Hal tersebut yang harus ditanamkan begitu, apalagi bagi orang-orang yang sudah memasuki usia lanjut yang lebih rentan terkena osteoporosis.
Begitu pula kelompok usia yang lebih tua.
Planningnya tuh waktu gue mulai main main timnas, kan gue sempet.
Dari penghasilan kita, maka kita kan cuma punya dua pilihan.
Yang mengklaim dirinya sebagai pesepeda road bike.
Untuk menemani Justin Brownlee dan juga
Gimana di sini sebelah, ada tikar disiapin gitu.
Sangat paham yang akan dieksekusi ini karakternya seperti apa.
Jadi itu jadi masalah juga sih buat Tangerang Hawks kalau gue ngeliat.
Shooter, tapi ternyata dia bisa dipercaya buat jadi.
Menurut gue ya secara ofensif dia sangat oke ya di game itu ya Chen ya. Vincent ya. Setuju, setuju. Ya cuma di secara defense gue juga banyak yang nerima apa baca di Twitter ya. Setuju.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Takutnya ketika bersemangat menumbuknya nanti akan nyiprat-nyiprat ke muka.
Nah, memang tanggal 8 Maret itu adalah kesempatan bagi kita semua.
Namun kondisi keamanan sosial politik ini diharapkan akan tetap kondusif ya, sehingga.
Meski para paslon Pilpres 2024 bertarung untuk mendulang suara,
Yaitu yang pertama adalah tentu saja tahun 2024 adalah tahun pemilu.
Sama NSH West Bandits berarti ya.
Tapi kalau vaksinasi belum mencapai target, ya kita bisa lihat kita ranking 10.
Kalau untuk kostum-kostum karakter tuh apa sih?
Saya mencoba menginisiasi untuk mengadakan bagaimana kalau diaspora Indonesia.
Seperti kelas sekolah pasar modal.
2 tahun lalunya gimana, tahun lalunya gimana kan kita udah lihat ya.
Saat sedang berada di kawasan Pasar Badung maupun Pasar Kumbasari.
Seperti itu, Mbak. Baik Pak, kami akan terus memantau terkait dengan kebijakan tarif LRT Jabodebek ini.
Supaya boleh saja kita berkompetisi.
Di sisi lain, program hilirisasi merupakan salah satu strategi pemerintah.
Menurut Guru Besar Ilmu dan Teknologi Pangan Universitas Gadjah Mada Murdiyati Gardjito,
Nah, selain terbitnya bermaaf-maafan di hari raya Lebaran ini,
Prawira jadi main 3 lawan 5 gitu.
Artinya masih fresh gitu ya, masih baru.
Oh, udah 8 tuh, udah 8 yang gue sebutin tadi tuh. Lupa.
Yang ngedengerin episode kali ini boleh di komen.
Soal debat cawapres itu dilihat kalau dibandingkan sama cawapres dulu, tanggapannya ini tuh adalah 46 kali lipat dibanding dengan postingannya.
Di Ponorogo, Jawa Timur, musim libur pasca Lebaran, jasa penyewaan ponsel iPhone laris manis.
Pemain asingnya. Tapi memang.
Dia juga harus berpikir, oh selain mengajar kan saya ada transportnya.
Untuk keliling-keliling pasar belanja gitu ya. Weekend getaway-nya tidak biasa ya, karena di
Tapi kalau melihat baik, kalau melihat dari pembebasan karantina ini.
Nah, kajiannya pun sebetulnya sudah cukup lama ya, kalau di Perludem sendiri sudah melakukan sejak 2020.
Karena dia salah satu yang terpilih di Defensive Player of the Year.
Terus pelajarannya juga mulai dibandingkan sama yang TK itu kan lebih berkembang lagi.
Ke lokasi ataupun calon peserta didik itu sendiri yang datang ke kantor Dinas Pendidikan ini.
Kalau kita bahas pendek juga agak sayang ya.
Nah, makanya ini penting gitu ya nanti begitu nanti misalnya DPR dan pemerintahnya sudah dilantik.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini. Sehat selalu.
Gitu ya. Katakanlah 3 sampai 6.
Oke, kalau dari gue sih mungkin tadi ya yang satu nama disebut Vincent tuh Desmet, emang dari episode pertama gue juga udah jagoin dia.
Ada yang pingsan waktu upacara bendera.
Yang memang kita bertahap dari 2019 sampai 2023 ini kami sudah merevitalisasi
Kalau gua yang pertama.
Di setiap pertandingannya nantinya.
Mungkin akan bisa menjadi.
Dengan GMT plus 7.
Mereka punya ada Ruslan di situ juga.
Yang kuat iman kata Cak Imin kan AHY.
Jadinya kesempatan untuk menang tuh sebenarnya gede banget.
Dengan masuknya dana korupsi ke partai.
Pembuat bakpia pertama di Yogyakarta adalah Mbah Sun yang bernama asli Kwik Sun Kok.
Ada universitas lain yang nawarin Promise sebelum Promise masuk ke Perbanas?
Dan ini berkembang dari segi beban.
Ada istana-istana juga, jadi kelihatan kayak di mana.
Tapi partai-partai yang ada di papan tengah gitu ya.
Gue sempat ditanyain sama bokap, kamu serius gak kamu main basket gitu?
Termasuk alat-alat kita menambah kapasitas masak dan lain-lain.
Sih? Gitu. Jadi dia biasa suka undang, oke, 20 pemain atau 17.
peringkat satu sampai di paling bawah siapa yang di peringkat satu sampai di paling bawah siapa yang di peringkat satu sampai di paling bawah siapa
Mengeluhkan adanya perbaikan akun. Tetapi hari ini seperti yang Anda katakan, jadi persoalan-persoalan
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Dari aspek cycling.
Dia pakai Indomaret jeans ya. Ini pakai
Gurdip orang warga negara India, tapi dia Muslim.
Bukan pemain yang tiba-tiba tahun lalu baru.
Nah, untuk pemirsa yang ketinggalan.
Banyak orang vote-nya udah di sini aja.
Nah, apakah sesudah ini PBB ini masih akan terus bertahan atau tidak?
Pasti ada rasa panas ya jelas ya.
Meski bisa jadi alat bukti penunjang,
Secara skill set mungkin akan lebih kelihatan di tahun depan ya. Walaupun gue juga baru nonton.
Coaching staff yang kurang cocok dan lain-lain.
Karena jumlah kasus Indonesia kan lebih dari ketentuan dari Estonia kan itu tadi 150 kasus per 100 ribu penduduk kan.
Sebelum season dimulai jauh-jauh hari udah dikasih.
Freddy Cahya, Edwin Arman, Serpong, Tangerang.
Jadi itu membuat pemerintah Korea Selatan akan mempertimbangkan.
Beginilah tampilan Masjid Asmaul Husna di kawasan Serpong, Tangerang, Banten.
Bukan hal mudah bagi bintang baru untuk memulai bisnis secara online yang tidak pernah mereka lakukan sebelumnya.
Meski tak seramai dulu, Supardi dan istrinya masih terus membuat bakpia dalam skala kecil.
Masih agak ini sih, masih agak abu-abu sih ini. Gimana nanti kita lihat SM secara manajemen gitu.
Kemarin di kasus 338, 340 KUHP, Sambo dan kawan-kawan termasuk Eliezer sudah diputuskan.
Nggak sebagus yang kita kira di regular season gitu kan.
Akan menjalani prosedur pemeriksaan standar oleh petugas.
Dan mudah-mudahan target tersebut dapat tercapai.
Lalu ada beberapa juga yang nggak masuk ya. Ya. Dan.
Riset kami mulai memperlihatkan di mana?
Serta datang dan berangkatnya penumpang.
Baik, saya tertarik dengan pernyataan Anda.
Karena di PJ kan dia baru masuk roster tahun ini.
Kalau dari mungkin dari lo udah punya.
Nah, itu adalah bagian dari strategi sebenarnya.
Ya mungkin banyak juga orang yang cukup emes ya.
Nah, gue bingung. Kadang gue lihat yang dipakai sama contoh ya.
Masih merasakan getaran pergerakan gempa pada Senin siang. Menurut Ari, kejadian itu membuatnya
Betul atau tidak itu, Bli Ogi?
Mungkin Mbak Pia nanti bisa masuk di situ ya.
Terus dia di pick pertamanya dia ngambil Calvin Yeremia sih.
Keceriaan langsung terlihat saat mereka selesai divaksin dan dapat berenang sepuasnya.
Masih mentah lah ya kalau bisa dibilang kan itu posisinya.
Can do no wrong ya, itu yang tidak bisa disalahkan.
Cekcok kecil gitu di bench mereka gitu.
Kok Jason ini menurut gue komplit gitu.
Dengan alasan bahwa pada hari menstruasi.
Nih. Ini gua rasa sih bakalan jadi final yang akan sangat seru sih, Bu. Lo gimana ngeliatnya?
Dari offense nya sih belum ada perubahan yang begitu drastis kalau gue lihat ya.
Para pensiunan yang sudah 10 tahun, 15 tahun gitu kan ya.
Perannya seorang Antonio Hester ini menurutku sangat penting di Prawira.
Kalau misalnya Coach Ebos bisa terus meramu timnya dengan baik.
Kalau kembali lagi, kenapa bisa meleset planningnya?
Nah, ini sekarang Night Stadium ini.
Nanti mungkin bisa dibahas satu-satu sama lu ya Chen ya.
Menjadi bahan evaluasi bagi kami, bagi lapas-lapas yang tua untuk dilakukan evaluasi.
Ya semoga aja ke depannya universitas-universitas yang tadi gue sebutin bisa istilahnya menyumbang lah untuk IBL gitu.
Proses pembuatan akun pelaksanaan penerimaan peserta didik baru atau PPDB DKI Jakarta.
Kayak mungkin karena cross market ya. Ada ceritanya gitu.
Hawks sih sejauh ini ya.
Jadi kayak, ah boleh ah nyobain syuting-syutingan, sampai ikutan eskulnya.
Gue pengen melihat the last dance-nya dari Nando De Colo.
Justru perlu backup lah ya.
Yang tersebar di kawasan Pasar Mayestik.
Artinya ini tidak bisa berjalan sendiri ya.
Seperti Karina Utomo atau Band Jawa Pitu.
Sebuah telur kemudian diusap ke wajah anak daro.
Sorry ya buat temen gue yang mungkin dengerin nanti.
Ya, awalnya sih saya penasaran ya dengan ekskul tari ini.
Itu biasanya karena perempuan yang mengurus rumah tangga.
Maksudnya pada tahun 1884 tuh dia menjadi stasiun.
Dan yang masuk ke dalam kabinet itu tidak tanggung-tanggung.
Awalnya mah benar-benar gelap. Benar-benar nggak tahu. Iya. Media tuh. Dan ngikutin.
Untuk recovery ya menurut gue sih cukup.
Belum ada kasus meninggal di Indonesia akibat vaksinasi COVID-19.
Coba kok seru gitu, asik gitu.
Emang dia kalau Dionysius Adrian Wibowo takutnya dikira.
Itu diakui, Pak, oleh Kemenko.
Naik ke Lapas Batu dengan saya. Suami ibu masih hidup.
Sebagai upaya terus memerangi industri perdagangan satwa liar.
Oke, terus siapa lagi yang aku tahu ya? Oke, benar.
Gitu kan. Ibu, saya bilang, suami ibu masih hidup, nggak jadi eksekusi.
Serta punya komitmen untuk terus memajukan Indonesia dan mensejahterakan rakyat.
PSKD kan, di PSKD dan emang shooting aku jelek parah. Akhirnya dari PSKD ya belajar shoot kanan, shoot kanan, mateng-matengin lah, bikin shooting form yang bagus gini kan.
Kita ngeliat kan ada banyak nih.
Dan untuk dua terdakwa yang hari ini akan menjalani sidang vonis, yakni Hendra Kurniawan dan
Udah semakin banyak juga pemain-pemain yang masuk dan yang keluar ya.
Nah, tadinya mereka berusaha untuk menggandeng Indonesia.
Jadi negara keempat aja gitu.
Ada 4 jembatan yang menghubungkannya.
Bali United agak sedikit.
Mereka harus benar-benar catch up dengan game selanjutnya.
Tapi karena PJ berkompetisi.
Fafa itu kan kalau di level Tarkam tuh dia jago banget kan.
Menjadi salah satu apa ya namanya scorer utamanya gitu di putaran 2 ini. Dan menurut gue sih di situ ya.
Jadinya beberapa pemain asing.
Saking nggak pengen melewatkan makan.
Dan gue kagetnya Sadam dapat banyak kepercayaan ya.
Atau mungkin baru kali ya. Para pemainnya beberapa baru jadi mungkin belum terlalu oke karena kemarin.
Main cukup oke juga. Pandu juga.
Dan gue harap juga.
Adalah bagaimana ini bisa mengintegrasikan juga dengan, karena ini nggak hanya berbicara terminal ya.
Aku tuh pengen banget belajar trampolin sih, soalnya ngeliat di konten-konten tuh seru abis main trampolin, terus nyobain akhirnya seru banget.
Pun sebetulnya kalau baik, fondasinya baik, dilakukan oleh kontraktor yang benar gitu, sebetulnya sudah cukup gitu untuk di Indonesia.
Kalau kita bicara dampak ya, tentunya ya masyarakat yang misalnya tidak peduli.
Jadi kesepakatan pembentuk undang-undanglah yang membuat syarat usia itu menjadi konstitusional.
Dilengkapi lift barang dan penumpang, tangga berjalan atau eskalator.
Ya, ya, betul, ini semakin ini juga sih meneguhkan meneguhkan apa?
Perludem menyebutkan penerapan ambang batas selama ini tidak pernah ada alasan yang rasional dalam menentukan angka tersebut.
Cicadas akan selalu memiliki identitas tersendiri dengan keunikan dan sejarahnya yang panjang.
Selamat malam Bapak Ibu, selamat.
Yang kedua, ya cuacanya kayak gini panas.
Karena kita berbicara temanya tadi malam adalah ekonomi.
Biaya untuk struktur itu pun hanya berbeda 10 hingga 15% saja ketimbang tidak menggunakan.
Oke, ini udah less than a minute nih, Bu. Gue minta tanda tangan Kelly Olynyk ya.
Salah satu, bisa jadi salah satu pembeda dari Rans.
Penampilan Bima di sebelum jeda kompetisi dan patut dilihat ya apakah kemudian dia terus bisa.
Dan jadi evaluasi besar-besaran buat Satya Wacana sih.
Otomatis karena ini ada resiko, maka ada.
Walaupun big man dari NSA juga baru datang.
Dan yang ketiga, secara mental sepertinya pemain kita agak kaget duluan ketika Uzbekistan dengan pintar memainkan strategi high pressing sejak awal dan konsisten.
Dari beberapa musisi dari Melbourne, dari Darwin, terus dari Bali juga.
Sampai umur berapa gitu basket?
Gue sebenarnya juga melihat.
Karena orang mungkin lebih praktis, efisien.
Dikasih menit gitu. Gak mungkin juga kita pasang.
Dan orang tidak lagi fanatisme kepada ideologi.
Mungkin sekarang saya akan mengalih ke Pak Suhana itu.
Jangan lupa buang sampah pada tempatnya.
Karena hasil tes-tes selama ini belum baik.
Di antaranya adalah Stasiun Dukuh Atas.
Beberapa waktu lalu, banjir juga menerjang wilayah Purwodadi dan Pati.
Dava itu secara penampilan mungkin gak akan jauh berbeda dengan musim lalu.
Pokoknya yang paling top lah. Artinya harus ada, sama Mbak Nisa, ada revolusi total terhadap undang-undang ini.
Semoga dia tampil yang terbaik lah nanti di Istora ya.
Meski begitu, menurutnya dibandingkan negara berkembang lainnya,
Balik lagi ke kesadaran sendiri jadinya.
Para pendengar, terima kasih masih bersama kami.
Waduh, tapi bisa nih masak rawon setan dan lain sebagainya di sana?
Metafashion diperuntukkan bagi busana demi couture atau modifikasi busana sehingga lebih terjangkau dari sisi harga, namun tetap dengan kualitas yang sama.
Cuma emang Andovi kan aktif banget tuh di game itu ya.
Kalau gue sih ngeliat atmosfer penontonnya sih masih.
Cedera ya di seri Bandung dan tidak ada Agassi Yesek Guantara. Agassi, sorry. Ya.
Itu jumlah tenaga kerjanya besar.
Kalau dapet kesempatan gitu sama pemain NBA.
Bingung juga nih siapa yang harus dirotasi.
Di beberapa menit terakhir yang.
Bahkan mereka yang tinggal bersama keluarga.
Kami sedang membangun ya tiga lapas di Nusa Kambangan.
Syarat juga dengan Fafa Karsera, menurut gue dia.
Kami menganggap Partai Garuda 80% kepengurusannya adalah anak-anak muda.
Jadi kayak ya dari dua-duanya juga harus inisiatif buat ngembangin Satu sama lain. Satu sama lain.
Ikram berkembang sangat sangat pesat ya.
Jika lelah, tidak perlu khawatir ya.
Itu jadi dampak negatif ke pemain lokal sih.
Tapi mungkin bisa dengan instrumen yang lainnya, misalnya daerah pemilihan.
Bahwa ada kejadian yang tidak diinginkan dari Prawira lawan Dewa United ya.
Ya, jadi memang menyesuaikan dari karakter layanan akap, AKDP, angkot, kemudian angkutan pedesaan memang nggak mudah ya.
Itu membutuhkan koalisi karena nggak ada satupun yang mayoritas kan itu.
Ada beberapa keputusan wasit yang bisa diperdebatkan gitu ya.
Yang menarik juga selain kurva-kurva di samping itu.
Setelah berjalan kaki sekitar 5 menit dari Sarinah.
Seperti yang apa Hammer Hang Tuah, Hawks.
Kemudian juga postur tubuh mereka kalau kita lihat mereka latihan jauh di atas Indonesia.
Itulah kalau dia ini kan sayang.
Selamat merayakan puasa dan Lebaran untuk Pak Uji.
Untuk menjaga daya beli kelompok masyarakat miskin.
Sama seperti yang dilakukan Bakpia Niti Gurnito.
Di sini ada cemilan leker gajahan.
Yang kita data kemarin sekitar 70 jiwa.
Nah, ini sudah salah sekali karena menjual sistem trading terus kemudian dia berubah menjadi penitipan dana ini.
Tapi berfungsinya hanya sebagai seorang defender gitu.
Gue setuju dengan apa yang lo bilang.
Setelah tercampur, yuk kita aduk.
Cerita soal batasan usia juga sudah tuntas sejak lama.
Hal itu guna mengetahui apakah berpotensi terjangkit virus FIP maupun virus panleukopenia.
Itu pemain yang menurut gue sih cukup konsisten.
Apa-apa, saya sudah bisa akan putuskan sendiri.
Sedangkan sebagian besar tenaga kesehatan itu ada di rumah sakit umum daerah.
Sama seperti lo. Tapi gue akan.
Mungkin tarkam tarkam gitu ya, divisi satu mungkin pernah main.
Memang di awal-awal kami beroperasi,
Menurut gue masih agak sulit sih gitu karena
Menurut tim fundamental kami adalah target di harga 3.000.
Di samping itu, angka ini juga tumbuh dibandingkan dengan kinerja tahun 2022 di kisaran 31%.
Menyeluruh di lokasi pedesaan dan terpencil.
Kayak Tapi ada solusi juga yang ditawarin sama Giswa tadi pakai thrifting kayaknya.
Meski terlihat mudah, proses ini menjadi penting.
Dia nggak berhenti di terminal besar umpamanya.
Kalau itu memang lahannya masih kepemilikan masih Pemda atau provinsi atau kabupaten.
Nanti pelan-pelan kalau sudah berkembang.
Cuman pas itu dia nanya, "Mas, gue tuh apa maksudnya gue cinta banget sama Paramore. Iya.
Tapi juga kalau kita lihat dari tim tamu ya.
Ingatlah pemilu tahun 2019 yang lalu ketika Pilpres ya.
Uang jaminan akan dikembalikan kepada pihak penyewa.
Selain melestarikan musik gamelan, grup yang beranggotakan sekitar 12 orang ini.

Dari sejak tahun lalu.
Kayaknya berat banget. Saya lihat capek sekali, jadwalnya padat sekali.
Beda sama Prawira yang levelnya menurut gue agak pemain lokalnya agak sedikit satu di atas.
Mereka mengusung tembolak beak dengan berjalan kaki sekitar 1 kilometer.
Di Pelita Jaya yang sepertinya perannya.
Baik, terakhir Uda Ferry, kita masih akan membahas mengenai tadi sebelum kita break.
Dari data observasi yang didapat sepanjang lebih dari 100 tahun.
Harusnya ya nothing to lose aja sih buat Hang Tuah.
Salah satu kenaikan suhu paling tinggi di dunia.
Tapi cukup banyak menarik perhatian orang sampai banyak juga yang repost.
Satu faktor yang kita bisa jamin ketepatan atau kepastian waktu keberangkatan.
Saat ini kebun durian Musir telah memasuki tahun ke-8, sedangkan panennya telah dimulai sejak 2 tahun lalu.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
Jadi di ini ada, katakanlah ada dua organisasi yang menyangkut kekerabatan Tionghoa Indonesia di Australia itu.
Dicontohkan para pendahulu.
Gue main cukup lama. Itu mungkin gue main paling lama tuh waktu quarter final itu.
Mardika, mengenai identitas korban, bisa Anda pastikan apakah korbannya ini merupakan warga anak-anak atau dewasa seperti itu?
Makanya tadi kemarin, sorry bukan tadi.
Siapa sih yang tega ya?
Menjaga beberapa pemain asing.
Ini sebuah kebahagiaan dan keberuntungan.
Tubuh Fajri yang besar sempat menyulitkan proses evakuasi.
Kalau Widhi kan dia kasih energi.
Banyak sekali kemudian masyarakat yang mengeluhkan mereka kesulitan.
Lutfi tuh secara looking gak keliatan pemain basket.
Untuk mengakhiri obrolan kita sama Caca.
Harus dipertahanin kalau misalnya mereka masih pengen compete di
Itu kita bisa meluangkan di waktu yang mana.
Oh, kita ternyata pinjamnya di aplikasi A aja gitu.
Baik, makasih Mas Yuda. Selamat tahun baru buat semuanya.
Karena pilihan gue antara West Bandits dengan Dewa United.
Dan juga pendapatan di Indonesia secara umum dan perbandingan kenaikannya, Pak.
Jadi echo chamber itu kalau saya sepakat dengan.
Di mahasiswa dan di SMA tuh menurut gue perlu ada apa ya?
Ya, tapi seru lah, makanya kita pengen.
Itu dia. Itu emang kepribadiannya cuy. Iya kan? Iya. Mungkin. Dewasa juga.
Mengenai kepemilikan aset lahan terminal yang akan kita revitalisasi itu.
Yang mengeluhkan terkait dengan masalah jadwal.
Sedikit berbeda gitu, agak kurang.
Di mana untuk terminal tipe A itu kan kewenangannya menjadi kewenangan pemerintah pusat.
Akhirnya yang dilihat itu adalah ekspresi.
Di tahun politik atau pemilu, tentu saja berpotensi meningkatkan tingkat konsumsi dalam perekonomian.
Purwoko. Kalau dari dulu siapa?
Dan semua juga tahu ini kepentingan untuk kepentingan keberlanjutan rezim.
PJ gue gak liat pemain yang.
Saya merasa senang sekarang dapat mendengar dengan jelas suara Bu Kate.
Iya sih, mungkin kalau boleh nambahin memang kalau dari gue lihat kan dari pemain lokalnya Coach Joko.
Bakalan punya sistem defense untuk si Randy Bell ini.
Tidak membuang sampah plastik sembarangan adalah satu tindakan kecil yang dampaknya sangat berarti.
Gue percaya nih kalau dia udah.
Kan ya kadang-kadang orang ah udah pengen, cuma pengen makan ininya doang kok, coklatnya doang atau.
Nah, yang kemudian lolos verifikasi cuma berapa.
Nah, karena karyawan yang besar dan sebagainya.
Di kawasan Otista pada akhir pekan.
Untuk mempermasalahkan perkara ini karena semua harus berkonsentrasi agar segera bisa mendaftarkan calon masing-masing.
Berdasarkan Inpres nomor 4 tahun 2022 dapat terwujud pada tahun 2022.
Pasti. Dan ini gue sih tadi udah ini ya.
Tradisi ini melambangkan kasih sayang istri kepada suami melalui makanan yang dihidangkan.
Karena Nggak beda. Karena nggak beda ya? Iya.
Dari gerakan memayungi si laki-laki, memayungi si wanita.
Jadi kita akan naikinnya mungkin di Jumat atau Sabtu.
Ketika kita bicara tentang polarisasi sekarang gitu.
Sen? Ya, gue underdog team ada beberapa.
Sampah puntung mengandung ribuan zat kimia berbahaya.
Awal, tapi hanya berubahnya di PJ dan Prawira aja gitu. Menjaga-jaga kalau misalnya mereka lolos.
Ada beberapa nama seperti Rio Disi.
Kami bahas di CNN Health pagi ini dengan Dr. Marta, spesialis rehabilitasi medik.
Demi wajan yang kinclong kembali.
Tapi secara ball handling Nelson top.
Jadi secara adaptasi Mike Glover pun udah tidak terlalu.
Apalagi ada aksesnya ke sana ya kenapa enggak?
Hingga 2017 dengan konsisten memanfaatkan media sosial untuk berjualan.
Walaupun saya sendiri sebenarnya lebih cenderung dididik jadi akademisi sebenarnya.
Mungkin di jeda 7 hari ini.
Tetapi yang paslon nomor 3 itu ternyata televisi.
Apakah Mbak Dini harus masak dari jauh jauh hari, disimpan di kulkas?
Ke negara tadi, negara-negara lain tadi.
Karena di PJ kan dia baru masuk roster tahun ini.
Itu Prawira menang 69-45. Ini 45 menjadi rekor terendah PJ musim ini ya dari skor.
Artinya bisa konsentrasi, sadar pun artinya masih bagus, bisa di rumah ya.
Itu bisa dibawa dia ketika bermain bersama Bima Perkasa Jogja sih.
Apa nih? Apa dulu?
Karena masalahnya mungkin bukan kita sendiri yang terkena,
Main di luar gitu, pengen main di negara apa gitu, cobain di.
Atau ketika memanggil kembali informasi tersebut.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Ya, Pak, dari sisi manajemen LRT Jabodebek sendiri,
Pak Ardi, ini terakhir terkait dengan klaim ya.
Mentok kayak Nuke tuh kayaknya lebih pendek dari Esa deh.
Padahal nih, ahli-ahli sebelumnya sudah mengingatkan.
Yang utama saja ya, karakter untuk akap itu sendiri kan karena memang melintas antar provinsi.
Aksi pencopetan, perkelahian, dan pencurian sering terjadi di wilayah ini.
Fondasinya udah jadi, secara industri udah
Walaupun dia nggak main sama sekali di Prawira musim ini.
Berarti kalau persentasenya kalau asin itu.
Apa yang didapatkan dari Bli Ogi?
Anak-anak kami juga belum bisa masuk sekolah.
Dan pas Bjorka naik pesat ya, beberapa waktu yang lalu memang sempat turun BBM.
Itu ngantrinya kalau di tempat makan udah sampai parkiran kali ya.
Yang sengaja membawa orang-orang ini untuk menuju ke daratan di Aceh dan Sumatera Utara.
Makanya sejauh ini mereka tampil cukup solid dengan 3 kemenangan beruntun ya.
Siapa sangka, rangka sepeda bekas ternyata mampu menghasilkan suara khas gamelan yang dicari.
Ritme bermain mereka agak sedikit berubah ya.
Harusnya PJ sih bisa melaju dengan ini ya, dengan leluasa.
Selamat pagi, Mas Yuda. Ya.
Yang cedera gue lupa lagi namanya Bu siapa?
Memang ya, kalau liburan
Naismith Trophy akan kembali ke.
Sentra ini sebenarnya berawal di perumahan Minomartani, Jalan Tengiri 7.
Ya pertimbangannya basket juga pasti ya.
Kenapa tiba-tiba akhirnya Yogyakarta yang dipilih?
Jadi bakalan kemungkinan masih bisa terjadi.
Terus nyorot beberapa highlight yang cukup banyak gitu.
Nggak tahu peta global ya.
Lu kerja di Bakri. Iya.
Approach isn't working. We need a new approach to work with community, to listen.
Ya indeksnya plus minusnya juga bagus gitu di Borneo gitu.
Iya dong, kan episode 4, ini udah 3 episode kita.
Terus bertumpu sama Hernangomez Brother yang menurut gue sih.
Robot trading ini sebetulnya di kacamata Pak Gema investor ini hal yang lumrah atau tidak sih, Pak?
Di tangan seorang Djordje Jovic ini menjadi seorang pemain yang sangat tajam, bukan hanya di luar garis 3 point.
Dan memilih saham-saham yang masih murah dan dapat memberikan perkembangan signifikan dalam jangka panjang.
Tapi ya gue mau.
Oke, berarti secara nggak sadar lah ya. Iya benar.
Lalu mempertimbangkan juga teknisnya gitu ya, penyelenggara pemilunya juga.
Ini terendam. Ini sudah kita selamatkan di almari kayu yang paling tinggi tempatnya.
Kalau orang malu jadi tidak malu lagi. Iya, betul.
Tapi itu gue belum tahu dia fotografer basket belum.
Reza juga menurut gue jadi peran penting di.
Kayaknya untuk persiapan tim yang lebih matang.
Coronanya belum sampai Indonesia maksudnya.
Nanti gue lanjutin dulu ke Bali ya. Gue ke Bali.
Jadi itulah yang tantangan yang dihadapi oleh.
Jadi goalsnya ini kalau di Jepang tidak hanya untuk pemenuhan nutrisi saja ya.
Biasanya Arki, biasanya Hardy, sekarang Widi dan Erga yang step up gitu.
Waktu dan tempat kami berikan kepada Kakak Ahmad Saroni.
Bisa mengendalikan permainan aja sih.
Untuk plan B-nya andai amit-amit.
Untuk bisa diada di partai final gitu.
Ini kalau ngomongin most improve atau breakthrough year kan menitnya harus ada dong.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

Total 155 berarti ini ya. Kita udah episode-nya in total ya. Ya, 155.
Gue juga sebenarnya agak menyayangkan ya.
Kalau untuk kamera kan nggak bisa empat lampu doang gitu.
Nggak perlu keluar-keluar lagi kan.
Sepanjang tahun 2023, IHSG itu bergerak secara fluktuatif ya, dengan tren yang positif saya sampaikan tadi.
IPS-nya cuma 2 kelas.
Apakah memang seperti itu, seperti yang Anda sebutkan, ada kaitannya kejadian ini dengan petir yang terjadi pada malam hari tadi?
Kementerian Dalam Negeri memberikan legitimasi kepada pejabat pengganti di daerah yang kepala daerahnya.
Gue agak bingung apakah dia mau.
Jadinya kita banyak kehilangan field goal ya di game lawan Jordania gitu.
Menjajal keindahan Gunung Rinjani sebagai Taman Bumi Dunia UNESCO.
Memang kadang-kadang presiden itu.
Dijuluki kota ikan, Sibolga adalah kota dengan luas hanya sekitar 10 km persegi.
Investasi apa atau instrumen keuangan lainnya yang sebenarnya cocok untuk tabungan dana pendidikan?
Lalu masukkan sambal dan gula.
Kenapa kita bilang tuh pemain asing si West Bandit yang satu ini tuh sangat penting buat West Bandit karena.
Jadi yang tadinya di level 4 sekitar 500, sekarang bisa mencapai 1000.
Kaos merchandise dari band hardcore lokal Bandung, karena emang gue dengan lagunya jadi gue pakai.
Demikian yang dapat saya sampaikan dan perkembangan selanjutnya akan saya sampaikan pada kesempatan pertama.
Karena sebenarnya petugas kebersihan seperti abang ini.
Jadi sekarang mereka lagi ngumpulin.
Gue udah kayak, kan waktu itu gue dipanggil timnas. Sama ya, Bu.
Aduh, gue udah gak nyebutin, disebutin sama si Vincent.
Yang kemudian mereka menginginkan vaksin Moderna.
Dan David Singleton juga melihat pertandingan lawan Hong Kong Island itu sebagai kapan lagi nih kita melihat ada duel bertahan antar tim.
Dalam rangka menjaga kesatuan dan persatuan bangsa.
SMP sekitar tahun 1989 hingga kini.
Jalan juga, tapi ya minimal sereza lah gitu. Tapi ya ini Pandu masalahnya di situ gitu. Kalau Nando ya mungkin.
Ini secara rotasi kan lebih enak gitu dibanding kita lihat West Bandit.
Bahannya adalah pasir kaca, semen, dan juga air.
Ya, ya, kalau kalau siapa Joshua Caldwell ini gua awalnya kurang kurang apa ya kurang kurang percaya mungkin ya dengan pergantian ini.
Bahkan sejumlah kawasan akan menyusul Mandalika menjadi destinasi super prioritas.
Kemarin ada harusnya 4 game yang dilaksanakan kemarin, tapi ada sebuah kendala.
Pokoknya yang bersekolah di Solo nanti kita. Jadi semua.
Ada Devon, Librainesh, Okiwira yang makin matang lagi gitu.
Itu tadi kalau ngomongin tentang kenapa Lester perannya kayak Draymond Green di prime-nya GSW ya.
Nah itu gimana Mas? Apakah orang tua juga diberikan informasi makan apa saja yang anak anaknya?
Sikap partai gimana?
Cukup banyak juga di Instagram gitu ya, di YouTube juga ada.
Lantas, bagaimana dengan kasus pencurian sepeda motor yang menimpa Maria Listiana?
Timnya juga banyak, terus format.
Karena kan di musim sebelumnya kan dia belum dapat menit bermain yang banyak nih.
Ketidakadilan di sini yang kita maksud adalah.
Standar yang tinggi itu harus dikembalikan di KPK.
Sesaat setelah warung buka, pelanggan mulai berdatangan.
Sempat kehilangan pemain asing juga ya.
Dengan catatan harus dilakukan secara lebih awal sehingga kalau mau ada perubahan kita siap dengan simulasi-simulasinya.
Lengkap sih, terus juga harganya terjangkau ya.
Mungkin Berarti tim-tim apa aja nih yang ganti personel?
Ataukah nanti kita tunggu pendaftaran dari model-model kebaya yang lainnya.
Melepaskan masa taman kanak-kanak dan berpindah ke sekolah dasar adalah langkah besar.
Cuma tinggal sisa 3 atau 4 ya kemarin berarti.
Kayaknya faktor diberikan kepercayaan yang lebih juga sih.
Postur sih. Jadi dijadiin karena emang anak-anak yang lainnya pada small-small, jadi ya terpaksa jadi main posisi itu.
Korban jiwa dalam kericuhan usai pertandingan Arema melawan Persebaya di Stadion Kanjuruhan Malang merupakan yang terbanyak dalam sejarah di Indonesia.
Belum pernah misalnya ada pelanggaran etik dan lain sebagainya, mungkin juga mendapat tanda jasa.
Maka pengelola bus harus bertanggung jawab.
Baik, Mas Huda, ini saya juga jadi pengen tahu hasil penelitiannya.
Ada beberapa peristiwa yang tidak terlupakan.
Sehingga diharapkan sumber-sumber pertumbuhan ekonomi yang baru ini bisa tercipta.
Artinya di Piala Asia U23 kali ini hampir semua tim menghadapi Uzbekistan kebobolan di babak pertama.
Stasiun mana saja yang sudah ramai dan stasiun mana yang masih sepi?
Saya juga mungkin mesti membeli pakaian atau outfit untuk saya mengajar.
Bahkan area-area pun untuk ujian SIM-nya juga.
Punya satu gelar NBL nasional ya.
Khususnya apalagi vaksin merupakan program strategis kita.
Oleh sebab itu ini kan yang sebetulnya kemudian menempatkan sandwich generation itu.
Kalau gue bakal jadi pemain binaannya Stapak.
Saya semakin panjang itu perjalanan yang makin sulit.
Dari para nasabah juga apakah menentukan para pelaku kejahatan di sektor perbankan ini, Pak?
Pendapatannya rata-rata 30 juta rupiah per bulan.
Oh, kalau nelayan memang dia kan jauh-jauh mancing tuh.
Kayaknya ya kemarin gue nonton sih SM memang paling tinggi.
Dibandingkan dengan pemilu-pemilu yang sudah ada sebelumnya.
Karena secara tubuh juga secara mental.
Tadi baru satu lagi petugas mengevakuasi jenazah kebakaran.
Berfokus pada kawasan Pasifik. We continue to cooperate and we contribute to the maritime operation. We have personnel.
Sunset side with the bike, and I want to do a shortcut, like through the middle.
Itu pemain yang menurut gue sih cukup konsisten.
Oke, Pak Yasona, Anda mengakui bahwa dugaan sementara
Kalau gue dari cara main ya, ya gue senang sih sama dia.
Tapi anyway ya, pesepeda itu kan variabelnya banyak ya.
Terus dia bilang sempat waktu itu sempat bisa pakai kartu.
Berdasarkan data BPS tahun 2021, Indonesia mengimpor gandum dari India sebesar 318,47 ribu ton.
Tinggal kita bukti nih omongan kita yang kita bilang sekarang nih bakal ini gak nih di tip off-nya.
Dari Yo. Louvre lawan NSH.
Masuk wilayah Sumatera Utara, kota ini tak hanya dihuni oleh suku Batak.
Kayak misalnya udah selesai makan di sini gitu.
Hal tersebut salah satunya dipengaruhi oleh sentimen.
Untuk bersaing di ranah itu gitu.
Nah, ketika dia level up nih masuk ke SM yang tentunya pastinya level permainan pemain-pemainnya lebih tinggi.
Ke sawah, pergi ke sawah. Melit berajah di seketaun kena. Nggih, hadis.
Tapi artinya apakah kemudian jumlah testing itu
Ini semua terjadi bulan April 2000.
Kayaknya ini sama seperti musim lalu ya.
Maka produksi kebaya dan segala perlengkapannya ini akan naik gitu jumlahnya.
Atau mencermati dengan jelas itu apa yang terjadi di negara lain.
Ya, sajian dulang ini ditutup dengan mentudong atau tudung saji yang identik dengan warna merah.
Ya, yang sistem alarm ada, cek lapangan ada.
Dan ini dua hal yang tidak ada hubungannya.
Dia nggak tertarik untuk menjadi selebritis gitu.
Terjadi bencana banjir dan longsor yang kemudian memakan korban jiwa.
Ya, kita mengajak mereka mudah-mudahan mau memberikan kesempatan untuk yang belum dapat vaksin pertama.
Cuma memang mungkin secara mentality ini agak sedikit berbeda.
Yaitu hanya selektif gitu ya.
Ukurannya di bawah 5 mm.
Iya, udah mau 2001 masuknya berarti ya.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan saat membawa balita.
Nah, si Ali Dava ini mungkin akan menjadi kartu truf buat Bumi Borneo di musim depan sih.
Tapi ya at least mereka belum pernah ketemu Bolden gitu.
Padahal di NBA sih gak pernah kedengeran juga.
Bener bener nekunin basket kan kelas 3 SD tuh ya.
Hanya di beberapa bagiannya aja.
Aduh, lumayan deg-degan ya pas di tengah-tengah.
Nah, ini dia bisa konsisten mencetak.
Ada penyunting dari Halo Basket yaitu Fauzi.
Tapi memang masalah lokalnya aja sih, apakah bisa membantu Jalen dan Stephen Hurt karena dua pemain ini sangat baik gitu. Gue.
Terus lu pop gitu ke atas.
Atau kita akan maju sebagai negara tunggal.
Waduh, rasanya otentik sekali.
Kalau nggak salah rookie pertamanya.
Untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.
The level of fossil fuel profits and climate inaction is unacceptable.
Ya gue harap sih dia juga bisa konsisten.
Habis ketemuan kemarin ya, Ran.
Kenapa ya Coach Toro tuh gak mau berani gitu turunin Calvin gitu?
Mungkin ya kalau di Spanyol regenerasi juga mungkin ya.
Sebenarnya pemain asing yang keluar masuk dari masing-masing tim gitu.
Jadi begitu juga ada orang PBB jadi P3.
Apa sih namanya, di Raja Raja Wali.
Tetapi karena refocusing anggaran dan lain-lain, kami membangun 3 lapas sekarang di dua maksimum security, satu medium security di Nusa Kambangan.
Dia pesan baju saya dan kepengen dibuatkan couple dengan piaraannya.
Tapi apakah benar alasan pemerintah bahwa
Soalnya emang dulu kan pernah tinggal di sana.
Emang gue pernah sempet jagain dia bu waktu itu.
Lu transisinya gimana tuh dari sekolah yang kurang basketnya kurang gimana terus masuk ke PSKD gimana?
Bakpia Mbah Sun kini dikenal dengan nama Bakpia Lestari.
Dan berdasarkan pantauan kami di sini,
Kalau NBA kan dia nggak pernah nyantumin siapa yang moto kan. Paling gue itu juga cuman.
Ya yang jadi advantage mereka tuh ini menurut gua. Karena kalau PJ, SM itu tuh dua tim yang menurut gua sekarang lagi bingung gitu.
Itu kan pasti juga akan ikut mempengaruhi.
Tapi ininya belum keluar ya.
Setahu gue ya sebelum si Angelic Tiao.
Bumi Borneo dengan Diber cukup oke.
Nah, ini kan sebetulnya sama seperti rencana.
Ada beberapa hal yang dapat Anda terapkan.
Jadi teman-teman ya nanti mungkin akan dijeda kali ya Cen ya, di jeda pertandingan 1 ke 2 ya.
Kerugiannya seolah tidak terhitung.
Apa yang kemudian, dinamika apa yang kemudian terjadi?
Ambil poin positifnya lah kalau kalian apalagi masih ada kontrak gitu.
Jadi nggak terbayangkan kalau terjadi dampak seperti itu.
Yang sebenarnya menjadi pertimbangan.
Ketika ketua partainya akan mengumumkan calon presiden.
Serta jumlah cakupan vaksinasi yang terus meningkat.
Dan ya gue harap sih akan selalu bisa konsisten di beberapa game ke depan.
Mungkin satu bulan, eh sorry, satu jam itu mungkin dapetin 1 juta.
Juga nunjukin kalau dia punya championship mentality sih.
Di at least ini di awal game week keempat ya.
Tapi dia memanfaatkan slot naturalisasi lewat dengan mendatangkan Lester Leicester.
Data yang masuk, dan ini data yang sudah masuk ini menurut Anies sudah 50% dari nanti.
Itu kita belum daftarkan sebagai warisan budaya tak benda asal Indonesia.
Dengan ada jalan tol itu bis akap itu meningkat.
Terus kayak dua pas tahun kedua.
Hamparan terumbu karangnya adalah harta karun berharga.
Kita melihat bahwa sebenarnya apa pun virusnya, tipenya.
Jadi secara pandangan dan sudut pandang tim juga akan berbeda kepada para pemain lokal gitu ya.
Jangan sampai kita bermusik independen, suka musik segala macem. Setuju.
Kemudian juga kalau kita bicara bangunan yang lebih baik.
Ya, itu memang benar-benar million dollar question ya.
Bisa setiap tim mungkin bisa satu, ada yang dua.

Ini di game ketiga Prawira yang comeback.
Hanya klub-klub besar atau klub di atas saja yang bisa melakukan rekomendasi. Enggak, semua. Justru itu pertama kali ada.
Karena tentunya kan pasti nanti ada regulasi terkait dengan pemain asing gitu.
Jadi kayak mereka punya suntikan lebih gitu di sisi defense.
Ya ini kompetisi yang diikutin sama orang-orang lebih yang profesional ya, harusnya mereka udah pikirin ke situ sih.
Itu kan menunjukkan betapa jelas kira-kira paslon mana yang apa ya.
Makanya dengan mengambil Aldi jadi salah satu langkah yang bagus sih.
Jadi misalnya di saham saya biasanya melakukan cut loss dengan nilai 5 juta rupiah deh.
Dan nantinya nih dari ronde kedua akan ada dua tim ya kalau nggak salah.
Padahal kita menggunakan sistem pemilunya sistem pemilu proporsional.
Ingin mendapatkan cincin ya Chen.
Brandnya tuh bikin insomnia terus sih, Pak.
Lalu juga tuh ada centernya Real Madrid sama Houston Rockets.
Dukung SM iya, tapi kalau bilang SM tahun ini menang belum tentu.
Pada akhirnya juga akan turut menekan perekonomian Indonesia. Roni menjabarkan perang bisa berdampak
Jadi kalau melihat juga fakta kemarin Sambo sudah mengatakan harusnya dia yang paling bertanggung jawab dalam perkara ini.
Mengamankan stok vaksin untuk kebutuhan perlindungan warga kita.
Mungkin kalau gue bisa menambahkan, tapi lebih ke apa ya?
Main di Dewa United. Tapi.
Apakah dia emang udah di level itu atau dia harus develop lagi sih.
Ya lu Julian pas lu masuk lu perform dong.
Yang jelas ya kita pede lawan Saudi Arabia.
Ini bukan hanya dialami oleh petugas tadi ya.
Bukannya nggak respect sama Satya Wacana Salatiga ya.
Dan dia mengajukan mosi di DPR.
Jadi jangan buffernya jangan kecil-kecil, ambil aja gede.
Tema dari badan PBB yaitu UN Women yang mengurus hal-hal terkait dengan hak perempuan.
Mengenal lama ya dan dominan.
Tanggal 16 Februari itu besok pertandingannya.
Dan mereka pastinya enjoy, kemudian juga earning money-nya juga berbanding lurus ya ketika mereka passionate menjalankan itu.
Matthew He adalah seorang anggota dari Dewan Australian Diabetes in Pregnancy Society.
Karena dengan isolated itu kita nggak bertumbuh.
Soal kota-kota yang akan diselenggarakan gitu.
Dan demikian lagi tahun 2019.
Sebagai salah satu posko PPDB DKI Jakarta 2020.
Dengan budaya NSA dan beberapa pemain.
Sebagai perempuan untuk melihat kemajuan yang telah dicapai dalam peningkatan atau perbaikan hidup.
Dari postur tubuhnya, cara dia nembak, cara dia drive.
Dan beliau cukup aktif dalam membantu kita di sini.
Tapi ya yang sekarang kan dengan tambahan pemain asing dan adanya lokal naturalisasi juga jadi makin seru gitu.
Buah keris Melayu ditambah senjata tombak dan aksesoris kerajaan Melayu.
Satria Muda punya tambahan Young Guns.
Yang langsung instastory dan lain sebagainya.
Dan program-program lainnya untuk memberikan dukungan pelaksanaan pemilu tersebut.
Ini kalau kita mainin banyak pemain muda dengan pace yang begitu cepat.
Itu tidak pernah ada yang mengajari bagaimana kita bisa memanfaatkan.
Jadi apa, masuk ke partai lain begitu.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Itu yang harus kita pelajari bersama-sama dampaknya.
Tapi kemudian kan tadi kita berpemilu ini kan.
Ya dia bisa dijaga oleh pemain-pemain yang.
Di pelamar pekerjaan gitu kan, itu menurut saya sebagai salah satu yang menurut saya bisa kita apresiasi.
Dia nggak ngeliat name tag gue kan, ya udah lanjut deh, lanjut.
Tentu saja, atraksi itu menarik perhatian para pengunjung, khususnya anak-anak kecil.
Melahirkan banyak seniman, banyak makanan-makanan legendaris begitu ya.
Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Terbang ke Jogja. Saya juga bawa pulang nasi liwet. Nah, ini dia isiannya nih ya. Ini udah komplit.
Sukses tidaknya pelaksanaan vaksinasi ini memang tergantung dukungan berbagai pihak.
Widi sama Swin gitu.
Dengan bentuk dan.
Udah Tarsisius mainannya serem Cen.
Dalam rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada Kamis 21 Desember lalu,
Memaksa mereka untuk segera mengubahnya.
Mereka unggul 2-0, tapi memang secara persiapan dan ada pergantian pemain asing di Prawira membuat semuanya jadi dari 0-0 lagi gitu.
Dari kuah sih pas lah.
Oke, Yuda bisa cetak 25 poin gitu.
Menurut saya memang ini ada pertarungan lain dari sekedar penegakan hukum.
Baik itu wisatawan mancanegara maupun Indonesia.
Tiongkok di Yogyakarta selama lebih dari
Aldi Zaturahman, walaupun sekarang mereka ganti pelatih lagi ya.
Artinya Bapak mempersoalkan soal anggaran yang tidak ada dan juga sistem pemidanaan kita.
Gue bisa juara lagi sama apa enggak gitu. Kenapa tuh? Amin, amin, amin, amin. Iya dong. Iya. Tapi
Norma hukum, agama, dan kesusilaan.
Tempat ini tuh adalah tempat tersembunyi gitu kan dari tempatnya para peri gitu kan.
Untuk ngerimain aja teman-teman, kemarin kita udah tag juga di episode sebelumnya bahwa Prawira dan
Tapi masalahnya memang kalau ngelihat ngomongin Asia kan sizing itu cukup berpengaruh ya di Asia.
Jadi saya nggak lihat ini sebetulnya bagian dari pengalihan isu.
Ya kita bisa bilang 6 sampai 10 lah ya.
Di tahun lalu tuh berarti.
Ya, mulai 95 saya udah beli di sini.
Sekarang kalau saya lihat untuk spesimen orangnya sudah bisa kena 140-150 ribu.
Ya Chen ya. Udah rilis ya hari ini ya. Betul, venue-nya udah rilis. Jadi rumor-rumor tim-tim yang akan.
Dan ketika kita berbicara tentang masa depan, maka saya ingin sampaikan kepada semua.
So, and I would characterize that as this is more of a consensus building mechanism right now.
Tapi saya takjub juga tadi di wawancara sebelumnya bilang.
Oke nih, kita ada penambahan pemain asing, tapi
Hendra Tio musim ini udah mungkin musim terbaiknya dia gitu.
Ini akan jadi gamenya PJ sih karena.
Gue ngeliat pemain-pemain lokalnya juga bisa ngebantu dari pemain-pemain asingnya.
Wow, itu harus di-download itu. Iya. Mas Edo.
Mereka kehilangan beberapa pemain pentingnya.
Menurut catatan Arief Gandapurnama, program spesialis Mercy Corps Indonesia,
Jadi saya duduk di tempat bapak-bapak yang sudah senior.
Ini ya, adanya perombakan gitu, gimana kita tahu di putaran satu ada Alioune Teo ya, Theo itu terus kemudian diganti.
Bermusuhan lagi dan seterusnya dan seterusnya.
Itu juga jadi bangkit.
Ketika negara kita itu negara serikat ya.
Saya pikir sih tahun ini akan buka, cuma saya tidak tahu bulan apa.
47 dan di game ketiga.
Ngomong-ngomong soal istirahat, saya mau mengajak Anda untuk melihat salah satu fasilitas istirahat.
Tetap 4 tapi berisikannya.
Ini seolah olah datang dari Presiden Jokowi dan harus berterima kasih kepada Presiden Jokowi.
Parade tersebut diikuti oleh ratusan pemotor dari komunitas motor di Jakarta.
Kadang gitu kan, wah udah bagus, wah saya takut ya.
Serta menganggap Presiden Jokowi adalah sosok yang membawa kesejukan bangsa.
Space-space alur penumpangnya bagus.
Jadi kalau kita mau kembali ke desain seperti 2014, 2019 memisahkan gitu ya.
Hampir seluruh pohon belimbing madu mampu menghasilkan buah 3 kali dalam setahun.
Efisien, kemudian juga bagaimana bisa memberikan uang atau earning dan juga enjoy.
Yakin apalagi secara kebutuhan tim.
Karena bapaknya mama dimakamin di Sukabumi, jadi pengen sebelahan gitu.
Sudah retak di 5 titik bakal ambruk. Bahkan Ari bersama ratusan warga yang khawatir dampak gempa.
Jadi mirip dengan negara-negara lain di dunia, samalah dengan Indonesia.
Akan mengimport, kemudian mengubah dari industri ke medis.
Maksudnya Yuda udah jadi, Vildan udah jadi.
Sebelum lu beli lu hafalin dulu lagu-lagunya, kalau nggak boleh beli. Iya.
Berarti pertemuan itu tidak hanya Pak Hasto dan Pak Arsyad, tapi juga Mbak Puan juga ya Pak? Siapa saja Mbak?
Pemerintahan itu harus mengambil sebuah keputusan.
Nah, sekarang ini akhirnya kita banyak sekali nih organisasi-organisasi perempuan yang juga bergerak untuk kebaya.
Percepatan vaksinasi dan booster menjadi kunci pemerintah untuk mengendalikan virus ini.
Melawan kumannya sendiri dari balita itu sendiri.
Gak ada masalah yang mereka alamin.
Oke Bu, terakhir ini untuk masyarakat apakah bisa langsung go show datang tanpa harus mendaftar?
Yang tentunya kami harapkan bisa bermanfaat untuk semua pengguna jasa LRT.
Ankle itu kan kena juga ya. Ankle, iya. Ya menurut gua cukup lah untuk ini makanya.
Season selanjutnya nih akan seperti apa, Pak?
Ya, trennya sedang bagus-bagusnya nih. Jadi kalau teman-teman yang nonton Dewa, kalian bisa lihat.
Mungkin akan ada drama-drama seperti Hang Tuah di musim lalu, kita nggak tahu. Tapi.
Biasanya bisa mencapai 20% dari angka awal, Mas Yuda.
Lebih healthy karena mereka punya.
Lebih mungkin terkena diabetes tipe 2.
Juga banyak melepaskan pemain-pemain.
Baru 700 kan kalau nggak salah ya. Iya.
Tidak perlu beli yang baru.
Bersama Kementerian Sosial, Kementerian Dalam Negeri.
Nah, saya masih satu ini yang saya belum berbicara itu dengan Bapak Ogi atau Beli Ogi.
Kemudian kriuk-kriuk dari kremesnya itu benar-benar kerasa.
Budgeting lumayan besar nih mereka di home away, di venue, di panpel dan lain-lain ya.
Satu lagi sampah ya kering.
Rans sih yang akan menjadi.
Sebenarnya kalau kita lihat kan punya.
Ya berarti gak kaget juga maksudnya agak kalau misalnya pelatih sana nggak ngelirik kita soalnya ya kita juga siapa gitu ya Chen ya. Kalau.
Nembaknya secara persentase nggak bagus gitu.
Selain ini kami juga ada ekonomi non AC juga.
Meski sempat terpuruk akibat pandemi, secara perlahan sentra keramik Pleret mampu bangkit kembali.
Dan bagaimana dengan strategi selanjutnya?
Ataupun lebih murah bisa dapat kualitas yang sama di brand lokal.
Tapi di sana nggak ada, kalau di sini lagi heboh soal babi ngepet.
Siapa sih Mbak yang nggak suka gitu ya?
Pastinya kita tunggu lah gimana nantinya adjustment-adjustment yang dilakukan oleh Coach Fredo ya.
Namun tidak memiliki daya untuk mengekspresikan atau mengutarakan penolakannya.
Apakah strategi kampanye ini berdasarkan kekuatan dari social media engine ini betul seperti Mbak Tika katakan?
Saya mohon maaf, saya tidak bisa menjawab ya.
Yang kedua, konsumsi.
Dan itu secara tidak langsung.
Mereka itu punya banyak senjata yang.
Dan gue harap juga sekali lagi.
Orang itu cenderung milih yang gede, semua lagi ke sana deh.
Ini adalah Fairy Garden yang berlokasi di Maribaya, Lembang.
Kalau gue udah beberapa kali nonton, jadinya udah ada kepikiran nih pemain-pemain yang mungkin akan jadi bisa berbicara banyak musim depan.
Kota Sibolga mempunyai adat istiadat tersendiri.
Dan para event organizer ini harus bersatu padu.
Ada yang per dari agama, ada yang dari per suku, ada yang dari per hobi atau apa pun.
Bungkus, kalau kita lihat atau Anda lihat begitu ya, sebenarnya apa yang menjadi permasalahan dasar dalam kekalahan kita kemarin?
Nanti kalau misalnya memang udah diumumin.
Jadi memang saya yakin sih bahwa pemerintah Korea Selatan pada saatnya nanti apabila kondisi di negaranya sudah membaik pasti akan.
Justru ya untuk sosok yang paling tua ada di sini.
Dan terakhir ingin saya sampaikan begini.
Cuma ya banyak soalnya banyak shooter yang lebih bagus.
Bisa menjadi apa ya? Pembeda bagi timnya mungkin? Sangat bisa. Sangat bisa sih ya. Ya. Dengan
Nah, negara-negara tujuan ekspor kita.
Itu pasti akan menuju ke sana.
Bentuknya harus presisi, warnanya juga harus yang disesuaikan.
Tapi ya shout out juga, tadi lu semua juga udah bilang buat Coach Ahang.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.
Jadinya pertarungannya akan semakin sengit nantinya ketika.
Itu tetap membutuhkan platform brokerage untuk bisa menjalankan sistemnya.
Ternyata isu terbesar itu adalah soal saling serang.
Ya, saya pikir pertama adalah
Sebab jika manusia dikategorikan lansia, maka organ dalam tubuhnya tidak lagi bekerja secara maksimal.
Selama ini kan orang taunya cuma di
Itu yang memang juga kita masih kolaborasikan.
Agar anak bisa tertolong dan terhindar dari syok.
Tapi menurut gue pribadi sekali lagi.
Terus dia sempat minta pick dari Neno juga.
Walaupun beberapa tim baru pastinya akan struggling ya.
Dan keteraturan dari setiap area-area ibadahnya juga tertata sangat bagus sekali.
Namun merupakan bantuan bahan pangan yang diberikan oleh pemerintah.
Kalau gue lihat sih dari PJ nih,
Jadinya Vincent harus kerja keras lebih ini lagi sih.
Dan dia manfaatin itu benar-benar bagus di beberapa game scrimmage ya.
Dan pada saat debat kemarin gitu ya.
Bisa aja dia besok misalnya.
Lalu Sibolga ini karena banyaknya suku.
Mendorong, melakukan kampanye kepada
Yang sudah terjadi adalah data publik ini sudah bocor gitu.
Kan yang selalu yang kemarin sempat ada kritik yang dihadapkan kepada Satria Muda di 2023 adalah Satria Muda yang tidak muda lagi.
Tadi saya mewawancarai salah satu orang tua, mereka sudah berkonsultasi dengan panitia PPDB mengenai
Maka penting misalnya terobosan.
Banyak yang tertular, banyak yang sakit dan sebagainya.
Bella Mulahela melaporkan dari Cilandak, Jakarta.
Kerusakan sedang bila mana kalau konstruksi bangunannya itu memenuhi kaidah-kaidah bangunan yang ideal.
Dia tuh lebih suka main di luar untuk penetrasi ke dalam gitu.
Setibanya di masjid, rombongan Marapule dan keluarga disambut dengan pantun pesisir dari pihak keluarga anak Daro. Oh itu sana, maksudnya oh family, itu bahasa Indonesia kan. Ala datang marapule kita koda.
Dan nggak memilih pemain-pemain sisanya nih.
Tapi kayaknya menarik kalau kita bahas.
Perancis dan juga Amerika ya yang masuk final gitu.
Ini pun yang juga di highlight ya.
Siapa tahu Prof mau bocor-bocoran di sini.
Yang di-spill di grup Kata Data tuh. Iya benar, iya. Iya, betul. Iya benar. Yang cool banget nih. Kacamata-kacamata lagi
Yang akan diselenggarakan di tiga negara.
Sebenarnya nggak boleh disebutin sih, cuma kalau kata orang sih pemain asing ngeliat pemain lokal kan.
Nanti mungkin sebelum kita nunggu playoff kita bisa bahas juga ya Chen ya tentang nominasi.
Kebetulan gue ada tuh pas lagi diskus masalah kamera tinggi itu.
Saudaranya mengalami suatu hukuman yang sangat berat.
Tadi gue agak ngeliat highlightsnya sedikit ya.
Menambah indahnya bangunan Masjid Asmaul Husna.
Biasanya bakpia di pinggir jalan KS Tubun yang membelah Patuk mempunyai merek berupa dua digit angka.
Mulai dari kereta yang remnya tidak mulus.
Pemain-pemain yang belum sejadi lu.
Namun pencarian jawaban atas kegagalan jaringan besar-besaran yang dialami oleh perusahaan telekomunikasi ini baru saja dimulai.
Ya, kalau bicara industri tekstil nasional sekarang ya.
Ini ketinggian air waktu air datang.
Tapi gue rasa Vincent bisa lah.
Jadi apa namanya? Se sebuah hal yang positif lah buat klub-klub kayak gitu sih.
Jadi belum ada something big yang gue bisa lihat dari para pemain Kesatria ya.
Apalagi di daerah-daerah di utara.

Karena tentu apa namanya, pasar tenaga kerja itu kan banyak transformasi dan inovasi yang terjadi di situ.
Sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Dari alat ini adalah regulasi pertandingan catur yang spesifik.
Bisa dikasih lah.
Ya, jadi kalau Pasifik itu memang benar ya.
Makanya kenapa tadi Vincent ngomongin sama kayak gue mungkin ya.
Sampai 97.
Jadi saat ini sedang berlangsung tanya jawab mahasiswa dengan para narasumber ini karena.
Cuma buat pemain-pemain, gue mau ngasih garis bawah ke teman-teman.
Itu dah salah satu aktivitas yang biasa setiap pagi dilakukan oleh teman-teman di sini sebelum membuka warungnya begitu.
Partai politik kita juga tidak sederhana.
Dan pemain-pemain asingnya juga beberapa kalau nggak salah sempat main di B League.
Wah, saya benar-benar jadi pegawainya nih.
Menurutnya, meski masyarakat sudah sadar adanya dinasti politik,
Nggak tahu ya kalau dia PJ nya gimana, cuma.
Bapak Ridwan Kamil ini adalah Gubernur Jawa Barat dan ada Menpora seperti itu.
Ya memang ini pelatih yang menurut gue sih sangat.
Luka Doncic juga bisa masuk ke sini ya. Cuma.
West Bandit bermain jadi lebih sangat.
Makan siangnya gizinya memenuhi standar di sekolah.
Yang harus menjaga alam bukan saja mereka yang terkait langsung dengan industri wisata.
Angka-angka yang banyak nih di game 1 dan kedua.
Samain dulu lah sampai 11 pertandingan baru kita bisa lihat nih apakah mereka bisa main bisa tembus.
Kali ini masih di season 2 Abastalk Indonesia.
Sekarang udah tahu brand kali ya?
Alhamdulillah sudah gampang, Kak.
Di situ Coach Jeff benar-benar.
Ada Rustika Herlambang yang sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Apakah kebijakan-kebijakan pemerintah itu sudah memadai?
Harus kembali ke jalan mereka.
Sih dari ini sih.
Artinya semua kebijakan itu harus melihat perkembangan.
Barang. Nah, sering-sering ini otomatis kalau untuk manula yang berisiko osteoporosis ya, itu.
Tanggal 27 sampai tanggal 1 Maret.
Yang paling banyak kemarin dibicarakan.
Ya karena saya sering keluar kota juga cukup lumayan hasil dari vaksin ini.
Sementara sentra perkebunan belimbing madu di Kabupaten Tuban saat ini mulai memasuki masa panen raya.
Karena bakalan ada banyak adjustment dari Barcelona.
Ini semua isi rumah kotor semua, belum sempat dibersihin, Pak.
Tidak, itu akan berpengaruh terhadap biaya tindakan.
Pemilihan bahan dan perawatan yang baik.
Kalau misalkan Promise nggak cedera.
Kalau gue sih mungkin gue inget banget tuh Prawira.
Pelaku pasar itu masih ya boleh dikatakan masih bertanya-tanya.
Kenapa gue kayak gitu kalau ujian jam 1 subuh.
Memang ini posisi aslinya kan bukan point guard ya.
Atau mungkin si Cio juga bisa.
Memang selalu di daerah Pasar Baru.
Salah satu masalah lain yang dapat muncul akibat agresivitas konsumsi produk unggulan tembakau ini.
Kalau saya bisa bilang di sini ya, ini nggak eksklusif ke K-pop aja.
Pedas juga, terus kenyangin.
Bisa dia bawa ketika bersama Tangerang Hawks sih.
Tapi pokoknya ini pertanyaannya nggak perlu dijawab mikir panjang-panjang lah Prof gitu.
Dan Indonesia juga field goalnya juga bau gitu.
Ya, 12, makanya pemadamannya itu selesai.
Merubah menjadi salah satu calon juara terkuat sih menurut gua. Oke.
Itu sampai memang memutuskan jalur Pantura.
Padahal Jumiatun baru ditugaskan di sekolah ini 1 bulan lalu.
Tapi gue udah lihat jelas bahwa nih Jason nih.
Makin gede badannya. Ya, makin gede juga badannya dan makin pinter juga beberapa dia ngelakuin.
Jadi dengan ada komunitas seperti ini,
Iya, dengan Aveng kan sama tuh poinnya tuh saat voting tuh untuk Rookie of the Year ya.
Tidak hanya pada satu level menengah ataupun menengah ke bawah saja.
Nah, kalau gejala itu memang agak ini ya, agak tumpang tindih dengan yang lain.
Mungkin nggak secepat sama Samuel Devin.
Untuk membeli barang-barang tersebut.
Ke playoff nih. Dari leaderboards-nya, dari standingsnya juga udah mulai kelihatan siapa yang di.
Itu sejak itu gue baru tahu kalau ngeluarin duit.
Alhamdulillah sudah mengalami perbaikan dari yang sebelumnya, Pak.
Banjir juga menyebabkan kerusakan dan kerugian yang tidak sepele.

Iya. Kita tanding, kita compete di lapangan untuk nunjukin siapa yang lebih.
Baik itu pariwisata, UMKM, dan juga dari para kita bilang wisatawan yang datang.
Maka invasi dari sampah-sampah plastik ke habitat terumbu karang akan mengancam pertumbuhan mereka.
Karena memang BPOM dan ITAGI sudah memberikan izin.
Mungkin dia kan gak pacaran sama public figure.
Pembubaran partai politik itu kan harus membuktikan.
Waduh, bingung nggak tuh? Karena di sini ada ratusan pedagang kaki lima mulai dari kudapan hingga
Kita tahu ya di IBL draft di.
Hendrik Dede Safiongan dapatkan menit yang luar biasa.
Tapi karena perintah awalnya udah ke DPW, seolah-olah jadinya ke DPW.
Memilih Rans gitu. Cuman.
Yang kemudian membangun kota, membangun perumahan sejak zaman Belanda yang tanpa izin. Kan.
Karena merupakan ranah pembuat undang-undang.
Seperti hari ini tidak mengherankan kalau kemudian hampir di semua kabupaten kota di Sumatera Barat.
Tapi kayak gue nanya, maksud gue mendingan bikin Instagram baru atau enggak ya?
Tapi kalau kalau ngomongin rookie kan kemarin tuh ada total ada 17 pemain yang dipilih sama masing-masing tim berarti ya.
Selain itu, jika pemilu berlangsung aman dan kondusif,
Itu akan jadi PR bagi anak-anak yang sekarang.
Tapi kita lihat nanti apakah dengan masuknya seorang big man yang baru dari pemain asing.
Makin ramai toko seragam sekolah menunjukkan makin dekat waktu untuk masuk sekolah.
Kemudian nanti kalau ada pertanyaan pertanyaan yang perlu dilakukan oleh para hakim.

Ini adalah sebuah bencana karena akan dibutuhkan bertahun-tahun.
Ya, oke Mbak Nana, terima kasih.
Walaupun memang Sultan juga penting ada di dalam Prawira gitu kan.
Beberapa kali kan sebenarnya ada batas.
Selain itu, masalah perbekalan juga menjadi perhatian utama saat mudik.
Minimal salah satu lah untuk nemenin Wendell Lewis untuk konsisten terus.
Toko yang telah berdiri sejak 1950 ini.
Tidak terpilih jadi tuan rumah ajang olahraga.
Sehingga memotong rantai nilai ekonomi yang dikuasai oleh mafia kartel di sektor produksi, pemasaran, hingga asuransi dan finansial.
Panjang Dionysius Sius Adrian. Ada Wibowo sih sebenarnya.
Pemain Pasifik satu orang sama dua.
Kita akan ikuti informasinya bersama dari lokasi.
Tapi setelah dibentuk oleh pusat bagus, itu terjadi ketimpangan pembangunan yang pusatnya bagus.
Kalau lu mau nyari duit ya orientasinya beda sih ya.
Dan yang perlu dilakukan adalah jangan terlalu bersemangat ketika menumbuknya.
Lu main full team sama tim gue yang cadangan gitu kan.
Dan juga pemain mudanya Dandung O'Neil tuh yang Dandung O'Neil.
Proses evakuasi pengangkatan untuk.
Malam, Abo, Vincent. Masih muda juga.
Memang 2-0 itu memvalidasi apa yang dikatakan Vincent. Memang sejauh ini Rans belum bisa.
Menjadi 6 fraksi atau 7 fraksi.
Itu yang dibutuhkan buat Prawira harusnya di beberapa game sebelumnya, di sebelum jeda itu.
Tapi ternyata kan kita dikasih kejutan, ternyata sampai game keempatnya masih belum menemukan kemenangan ya ini ya.
Sisanya paling Juan Loren ya.
Dan dia menikmati terkenal.
Nah, mereka tentu juga sudah punya simulasinya yang mereka akan lebih nyaman.
Jadi nggak mengandalkan bis akap aja, di tersebut angkutan perkotaan juga bagus.
Di Dakin Foster juga diem tuh orang.
Menyatakan beberapa miliar, kalau dilihat wawancara tadi kan hanya tidak sampai 200-an juta itu ya.
Sehingga nanti kita bisa menghasilkan rata-rata produksi 35 ton daripada emas per tahun yang nilai transaksinya kurang lebih 30 triliun.
Sebenarnya gue bukan salah satu.
Yang menggunakan listrik dan lain-lain.
Anthony Beane. Nah, kalau ngelihat Justin Brownlee.
Diakui para juru masak, diperlukan kerja sama tim yang solid setiap hari untuk bisa memasak lebih dari 60 menu masakan.
Mestinya KPK sudah punya dua alat bukti yang cukup untuk perkara ini.
Karena di awal kedatangannya Prosper itu kan.
Jadi nggak apa namanya.
Cuma memang untuk mempertahankan itu selama 90 menit itu kan butuh konsistensi, butuh stamina tinggi, butuh fokus, konsentrasi.
Bahas apa dulu nih, PJ atau Prawira dulu nih? Mungkin Prawira dulu kali ya. Kalau PJ mungkin udah lolos, jadi kita bahas Prawira dulu ya.
Bagi calon siswa SD yang rata-rata berusia 7 tahun.
Pendekatan influencer itu dengan apa namanya event sekecil-kecilnya.
Yang sering bersepeda, artinya bersepeda tidak hanya bersepeda, tapi kita harus bersepeda itu seperti milik diri kita sendiri, mencintai sepedanya.
Kita bisa bertahan karena langganan kita memang udah dari angkatan sebelum-sebelumnya.
Di squadnya. Tapi setelah Chris Dario keluar.
Dipergoki korban. Saat dikejar warga, pelaku melepaskan tembakan ke arah korban dan kabur.
Juni mendatang berarti asumsinya permasalahan masalah accessibility kemudian juga zonasi bisa.
Kondisi kendaraan, terutama kalau kita bicara mengenai fasilitas di dalam kendaraan tersebut adalah rem.
Jadi setiap makan itu harus ada 5 tipe ya.
Ketika yang di bawah ingin bersuara, pasti akan berbeda dengan yang di atas.
Sampai jumpa di podcast Abbas Talk berikutnya.
Dari bawah ini ada Air Jordan.
Terus gitu basket Indonesia, padahal sebenarnya ya timnasnya sih yang banyak berkontribusi juga.
Bedanya sama yang 2015 apa, Wak?
Siapa yang mengubah, mengurangi, something gitu ya.
Nantinya akan berkumpul lagi.
2 minggu menjelang Lebaran sih.
Kita kasih waktu dulu sedikit lah. Gitu kan?
Tapi namanya bisnis itu kita harus adaptif, ya tentunya kita belajar dari orang-orang yang pinter, dari orang-orang yang sukses gitu kan.
Ini menarik untuk jadi.
Karena kalau kita melihat dari approval rating dari masyarakat Indonesia sendiri.
Anak dikontrakkan ke sekolah, disubkontrakkan ke bimbingan belajar, disubkontrakkan kepada pembantu rumah tangga dan sebagai tempat penitipan anak.
Kenapa dinamain ayam balsem?
Nggak ada perlawanan sampai pada saat menjelang itu?
Gue nggak expect kita tuh bisa leading 12 atau 13 poin di sebelum halftime.
Ada sesuatu yang hilang aja dari PJ.
Sekarang hadir ada Pak Djoko Setijowarno.
Masih asing dengarnya nih BCL ini nih. BCL ini adalah kompetisi gimana, Bu? Ji, ini kan 4
Kawasan Lembang merupakan destinasi wajib untuk wisata di sekitar kota Bandung.
Kadang juga gue melihat Prawira agak sedikit telat panas.
Kemudian selain dari
Just in case terjadi suatu bencana besar ya.
Tapi kan bandara berada di luar Jakarta, tapi stasiun Gambir itu menjadi bandara di jantungnya.
Bagaimana kembali menghidupkan auranya Prawira Harum Bandung sebagai tim yang.
Kalau yang lain sih gue yakin sih udah ada ya. Apalagi Raja Wali ngambilnya Medan lagi.
Sudah dijelaskan lewat video dan bentuk-bentuk penjelasan virtual lainnya, itu sudah cukup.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
Yang dikabarkan akan begini dan begitu, ternyata pada sore dan malam itu kita jemput ya.
Kalau kita udah tahu bahwa kebaya itu yang milik kita.
Padahal, terumbu karang menjadi habitat ikan, bintang laut, penyu,
Kekuatan dari si Rans ini gitu kan.
Sebagai kota ikan, Sibolga menjadi penghasil ikan terbesar di Pulau Sumatera.
Serta diminta menunggu hingga pengantre aplikasi pintar sudah terlayani.
Tujuan kami Partai Garuda mengajukan gugatan tersebut karena.
Selebihnya juga terkait dengan kapasitas memori manusia.
Oke, baik. Berarti nanti kalau momentumnya sudah tepat, tahun depan akan dilihat lagi.
Sementara kalau organisasi-organisasi yang ada itu ibaratnya per kelompok.
Kalau Bumi Borneo ini masih.
Yang mana visi utamanya adalah untuk peningkatan pelayanan khususnya di terminal. Gitu ya.
Ya kita lihat harusnya Indonesia bisa ngimbangin sih.
Ya pasti sangat merugikan sekali itu Mas Adi.
Terhadap salah satu pasangan calon.
Yang keempat, sebelum Anda masuk ke market, pastikan Anda bisa tahu support resistance itu bisa menjadi.
Ada itu ya. Ya, dan saya pelaku-pelaku sejarahnya saya kenal baik ya.
Ya, itu untuk mengawalnya mungkin ada yang mau nyangkahin dulu nih.
Itu ada bis dari Klender itu menuju ke pusat kota.
Then have to pay for accommodation in the city.
Di bersama Australia gitu.
Semoga bisa merebut juara liga mahasiswa nih kayaknya.
Tapi mengedukasikan customer kita juga.
Pusat pendidikan dan latihannya bertempat di Taman Wisata Wiladatika, Cibubur, Jakarta Timur.
Tapi kan kemudian memang ini harus memilih ya.
Ya mungkin papa sering kasih pesan pesan apa, Cak?
Musim reguler hanya 26.
Dan ya gue harap Agassi bisa kembali seperti dia bermain di Aspak yang dia juara dulu tuh yang rambutnya.
Beroperasi sejak tahun 2016, Bond Street Asia berhasil menggaet minat lebih dari 6.000 pengunjung dewasa dan anak-anak setiap bulan.
Agak apa ya, jenuh juga mungkin bisa jadi.
Itu akan membahas hal tersebut.
Dan itu jadi satu kebanggaan tersendiri buat anak-anak.
Induk inang menyiapkan inainya.
Happy weekend kawan-kawan, jangan lupa jalan-jalan.
There are seven matters currently.
Di hari Rabu ya? Kamis, Rabu. Rabu, Rabu.
Maunya mereka gizinya itu tidak susut gitu ya.
Bang Ferry, apakah motif gugatan batas usia capres-cawapres
Pemerintah tidak perlu cawe-cawe, tidak perlu masuk di dalam mengintervensi bagaimana sistem bisnis koperasi ini harus bekerja seperti apa dan sebagainya.
Dan terutama juga untuk masyarakat secara keseluruhan.
Untuk membahas penyelidikan yang sedang berlangsung.
Dia juga masih punya salah satu pemain Serie B.
Dan karenanya bercita-cita tentu ingin melihat pelaksanaan pemilu yang demokratis.
Tapi ya kita berharap aja ya bisa ada hal yang positif gitu dengan diterapkannya sistem home away ini.
Mungkin gue sedikit throwback di 3 game awal.
Banyak pihak. Australia yang difavoritkan justru jegal.
Ya, beginilah kondisi banjir yang menggenangi areal Stasiun Tawang Semarang.
Dari terminal dia turun tipe A, dia ada angkutan-angkutan feeder yang bisa mengantar dia sampai ke titik tujuannya lah.
Apa namanya, merespon komentar dari masyarakat Indonesia?
Iya. Kalau terus gue balik lagi ke ini ke PSKD, gue terakhir lihat kan lu di event apa main basket yang.
Adapun tujuannya adalah untuk memitigasi resiko bencana El Nino.
Sehingga sekolah ramah anak, sekolah aman dan nyaman hanyalah sebagai simbolisasi yang terjadi dalam ranah pendidikan kita hari ini.
Siapa nih yang harus bertugas di dalam apa atau.
Cuman iya belum pernah sih, belum pernah satu tim sama Jalu.
Dan dilakukan oleh Pak SCL adalah yang sekarang sudah tersangka.
Kiongkin menunjukkan cara memasak ikan teri kacang sambal yang nikmat nih.
Terakhir juga nih dari Kak Agung.
Korban Amir Syarifuddin terluka di lengan akibat tembakan pelaku. Berbekal rekaman
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menjelaskan Indonesia mengimpor dari India sebesar sepertiga kebutuhan gandum nasional.
Dari lima wanita dan satu dari tujuh pria akan hidup dengan obesitas.
Saat ini kami baru mengangkut di rata-rata 47.000 pengguna jasa.
Yang menurut gue sangat-sangat seru dan sangat-sangat menarik.
Hasil dari aktivitas ilegal begitu.
Dan saya berharap, saya tahu semua orang pasti ingin juga mendapat suntikan ketiga.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Nggak kerja, nggak sekolah sehari demi MotoGP.
Pelatihan yang mereka jalani selama satu bulan ini adalah untuk menimbulkan jiwa kepemimpinan yang akan berguna bagi mereka purna tugas nanti.
Terutama karena terlibatnya beberapa partai politik dalam kasus korupsi.
Menjadi tambah satu lagi. Kalau saya bilang selalu dia adalah paket komplit. Kenapa? Karena beliau pernah bekerja di lingkungan RI 1 dan juga kenal sama Pak Jokowi.
Dewa ini dari 2 atau 3 tahun.
Experience yang dimiliki oleh tim-tim.
Anda pasti familiar dengan pisang goreng khas Pontianak.
Jadi pakai dua metode.
Seperti tadi kan ada konferensi pers ya.
Bagaimana tadi Pak Tony sampaikan, maunya sih orang nggak cuma nyaman ketika nyampe terminalnya doang gitu.
Lu ningkatin diri terus aja gitu.
Bisa dipakai buat Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat.
Di ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut, aneka bunga tumbuh subur.
Ketika kasus kecelakaan ini menjadi headline di sejumlah media internasional.
Ya, begini, jadi antara terminal sama transportasi umum itu satu kesatuan.
Ada nasi putih, nasi gurih, telur pindang, ayam suwir dan opor, krecek, gudeg juga oseng-oseng tempe.
Padahal Anda tahu kalau menteri sosial itu butuh untuk memberikan bantuan sosial.
Kenapa? Karena hari ini saya bisa belajar bermain gamelan.
Jadi dengan kekuatan doa diharapkan semuanya bisa berjalan dengan lancar.
Dari keran ekspor ini, rata-rata perajin bisa mendapatkan omset minimal 300 juta rupiah untuk sekali pengiriman.
Mungkin bisa dikoreksi kali ya, teman-teman kalau salah berapa bulan jedanya.
Pesisir itu banyak yang dilakukan eksploitasi penambangan pasir laut.
Dan pada Minggu keduanya dirawat di ruang rawat inap.
Tapi hari ini cukup spesial di hari Senin, kita take tanggal 17 Juli.
Termasuk teman-teman yang datang ke Britama juga bahwa.
Oke, mundur lagi dua langkah. Oke.
Aku bela-bela ini bapaknya nggak kerja, anaknya juga nggak sekolah.
Klub yang bawah standarisasinya.
Kalau mengharapkan dana kami, ada dana APBD.
Itu 5 pemain dari Prawira.
Terus kepemimpinan seorang pelatih di pelatih utama.
Kemudian juga saya pernah ditugaskan di Poso juga.
Selain kipas angin apa lagi Pak yang rusak nih?
Harus disiapkan adalah cuka, cuka dapur aja cukup. Lalu ada lemon dan juga baking soda.
Mungkinnya di guard aja. Dia kan udah dapetin si.
Pertama staple foodnya itu sumber energinya ya.
Grup A dan grup B gitu yang nanti akan saling bersaing untuk bisa lolos ke ronde 2.
Apalagi pertandingan terakhir kemarin untuk menang lawan BPJ gitu ya.
Ya, Coke tuh, Coke tuh belum dapet loh. Iya.
Yang harusnya melewati wilayah Zone 4 Semarang melalui jalur utara dilakukan rekayasa pola operasi.
Pemain asing baru kali ya. Pemain asing baru berarti Chen. Iya. Ya.
Dan ini merupakan suatu potensi opportunity loss yang hilang di Indonesia.
Dilihat memang kalau dari segi big man memang cukup kerepotan sih di paint area sejauh ini.
Dan kita melihat dari tiga paslon itu berusaha untuk membuat gimmick.

Untuk menjaga cita rasa, bakpia Japon masih mempertahankan cara lama untuk membuat kumbu atau isian.
Menganggap obesitas bukan penyakit.
Sedangkan kalau Anda ingin memasukkan porsi maternity,
Tetapi KUHAP pasal 184 ayat 1 menyatakan.
Kita sebagai manusia kan butuh tunjangan. Benar?
Karena total berarti 3 pasang 6 ya.
Tetapi ada penyakit meningitis yang mewabah di sana sehingga di cancel kembali.
Cuman itu ngebantu dia di Hang Tuah gitu.
Tapi ya kita lihat nanti di seasonnya seperti apa.
Kita pun juga punya banyak waktu untuk melakukan simulasinya.
Medik otomatis mainnya di aktivitas fisik. Jadi dengan pola aktivitas sehari.
Karena waktu itu targetnya masih 181,5.
Dan hal-hal itu jadi common factors ya buat kami.
Jadi ya mungkin sering lihat film, komik, buku, referensi lah kira-kira.
Contohnya kayak Wiggins atau Stephen Curry.
Jadi ada ruang terbuka, ada hall, jadi ada olahraga, ada musik, semuanya bisa itu.
Tapi Prof, sejauh ini ya di PBB.
Ini tim Hang Tuah ya wajahnya Kelly gitu.
Gitu. Harusnya sih. Ya, kalau Prawira nggak usah banyak bahas ya. Karena Prawira sih sebenarnya.

Sehingga ada gangguan dari server, sehingga ada.
Ini kan semua persoalan variable-variable yang harus kita hitung.
Kalau di sini bahasanya rame itu meledak.
Dan itu akan membuat kita lebih percaya diri menghadapi Irak.
Yakni forum untuk membahas mengenai pemberantasan korupsi yang selama ini terjadi di Indonesia.
Penggunaan yang tidak sesuai dengan peruntukannya.
Karena kami berharap bahwa beliau bisa bekerja sama.
Pak Gema Goeyardi tadi terkait dengan bagaimana.
Gubernur Bank Indonesia mengatakan.
Tapi begitu lu pakai sehari, besoknya juga paling udah jebol.
Jadi kita memang di dalam itu masih kurang terekspos gitu.
Jadi dia akan bikin tapi itu kit.
Kalau terlambat sudah lebih dari situ.
Pon juga udah pernah main, udah pernah menang di situ.
Saya dengan Pak Prabowo diskusi masalah ini.
Meski hanya setinggi 20 cm, banjir membuat beberapa kafe dan restoran di kawasan ini memilih tutup.
Fansnya datang ke Citra kayak kemarin tuh.
Artinya ini adalah bahwa saya melihat ini sebuah representasi dari sistem sosial kita yang bermasalah ya.
Pernah menunjuk anaknya Yeni Wahid sebagai staf khusus presiden.
Ini sesuatu yang memang perlu kita perhatikan terkait dengan kecelakaan nih.
Dan secara beban tim.
Yang dia tidak ada isinya gitu.
Dan dilakukan nekropsi dan pemeriksaan patologi di Pusat Pelayanan Kesehatan Hewan dan Peternakan.
Yang jelas sudah mendapatkan menit di Indonesia Cup.
Masalah adaptasi, apakah ini akan menjadi satu problem baru, dan ternyata di bawah Coach Ahang itu.
Tadi sedikit pengen nanya soal jadwal.
Persentase kekalahan Raja Wali itu.
Cukup menjanjikan terutama si Ramon itu.
Bima Perkasa Jogja gue udah tahu dia bagus.
Juga bisa leluasa buat nonton langsung, bisa dukung timnya masing-masing. Ya. Terus jadwal juga.
Kalau kamu perlu pergi keluar rumah, pikir ulang kalau mau pakai kendaraan sendiri.
Angelina dihukum penjara atas kasus anggaran di Kementerian Pemuda dan Olahraga serta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan atau yang dikenal dengan kasus Wisma Atlet.
Dan ya lapangan Solo juga sudah semakin membaik ya.
Dampingi, alhamdulillah semua kondusif.
Dalam kondisi yang lagi gak enak juga badannya gitu.
Mahardika? Ya, betul. Korban untuk saat ini diketahui adalah warga sekitar yang mengalami luka-luka bakar di sekujur tubuhnya.
Jadi kita memang kalau di Jawa Tengah itu punya.
Karena tadi barusan sudah saya bacakan pengemudinya sudah menjadi tersangka.
Petugas kebersihan di Gili Trawangan.
Dan hari ini kita berdua aja.
Apa namanya istilahnya merubah puntung rokok ini menjadi yang pertama.
Sebelum konde dipotong, masing-masing menabur beras kuning di kepala, lalu memercikan air.
Kalau temen-temen juga nonton ya.
Masih dapat diterima gitu sebagai tim yang bisa diunggulkan sebagai apa.
Jika terus dibiarkan, maka bencana sulit dihindari.
Mereka punya squad yang boleh dibilang bagus.
Pertamina berdampak positif terhadap penjualan mobil baru.
Dengan kemampuan kamera yang ada memang terlihat bahwa telah lebih dulu terjadi posisi offside sebelum momen terjadinya gol Ferrari.
Ini agak negatif sebetulnya kepada bagi publik.
Yang orang Indonesia, apakah orang lain lakukan? Apakah
Suasana ala Korea ini menawarkan spot foto yang instagramable.
Kadang Hendra Tio juga lagi bagus banget.
Pras dan Agassi pun bermain sangat baik.
Pemain asing itu menjadi yang lebih baik lagi gitu sih.
Karena kan brand lokal itu kan harganya misalnya. Insya Allah.
Tapi kalau mendaulat itu kan tidak.
Gue kan belum melihat nonton langsung, tapi gue melihat Agassi.
pihak kepolisian Polda Metro Jaya.
Tapi kalau Mas Adi fashionnya lebih ke Alif Bata deh.
Apakah emang ini kekurangan dari pelatih atau emang dari permainan pemainnya sendiri yang
Untuk yang ketiga Bima Perkasa Jogja.
Dan yang lainnya lagi ya size ya.
Atau misalkan lu kan gue sempat lihat lu main di Jets kan tuh.
Mungkin cukup sebagai pegiat perempuan sih, Bu.
Namun ia memperkirakan beratnya lebih dari 200 kg.
Masih lampu merah coronanya waktu itu masih lampu merah. Iya. Siap. Oke.
Udah lama juga training bareng Bumi Borneo setau gue.
Hilang momentum ya bisa dibilang ya kayak Oki Wira ya.
Ternyata kandidat itu di mana anaknya.

Hah? Apa? Apa kak? Iya, lu kan cewek bertiga nih di rumah gitu kan.
Jadi misalnya kita hitung misalnya 2.600, kita hitung naiknya jadi 3.000.
Dan juga Raja Wali sebagai tim baru.
Lihat langsung dari gedung KPK Jakarta sudah hadir pertama kali adalah Mahfud MD, calon wakil
Ya lu tahun depan bye-bye.
Tetapi ketika informasinya itu terlalu over.
Sekarang Facebook itu udah berkurang jauh.
Belum terdapat kasus meninggal. Dari kronologis.
Dan pergi ke tempat pengungsian seperti di posko pengungsian.
ya tapi kalau gue nyautin fauzi ya tentang ngomongin pernafasan baru ya ya udah dikira kira itu yang penting ya
Karena jangan sampai kita melanggar aturan perusahaan.
Sekarang MPR nggak bisa nunjuk pejabat presiden.
Ya udah, Ji, nanti ini Pak Uji bakal ikut diskusi juga bareng kita ya. Ini kita ngobrol-ngobrol biasa aja seperti.
Lester bisa menempatkan dirinya dalam tim dengan bagus gitu.
Bisa maju dalam kontestasi Pilpres?
Tadi malam itu menariknya kenapa?
Ini jadi fakta Victoria begitu, Bapak?
Apalagi kita lihat juga pressure dari.
Dan kalau kemampuan hacking harusnya ya dia.
Mau dibawa ke mana gitu timnya gitu.
Karena final dan mengikat itu tadi.
Ada juga kawasan Jalan Urip Sumoharjo.
Itu pertimbangan gue, makanya gue gak masukin Rans tuh.
Tapi karena ini sudah lewat tahun, harus diaudit BPKP setiap pengeluarannya.
Kiongkin punya tips nih agar ikan teri kacang sambalnya awet.
Punya pengalaman di tim kuda hitam.
Salah satu pemain-pemain yang mengejutkan gitu.
Kelihatan kelihatan dari cara mainnya sih.
Gue bisa membantu dari segi defense gitu dengan skill yang bagus juga.
Kandungan apa sih yang misalnya bisa menyebabkan penyakit-penyakit tadi.
Hong Kong Easter. Di game pertama mereka mampu menang cukup meyakinkan ya melawan NS Matrix, dan game kedua.
Lu bisa dapetin Macbeth secara murah dengan 150, lu bisa dapetin Macbeth.
Kalau kita lihat tuntutan di Hendra Kurniawan dengan Agus Nurpatria ini kan juga lebih dari 3 tahun begitu ya.
Mungkin dari Vincent dulu, Chen, bisa mau ngebahas duluan, Chen, atau gimana? Ji?
Dijadikan automatic atau yang kita sebut dengan automation trading.
Jadi ini satu apa ya, satu step yang harusnya jadi pembelajaran juga buat anak-anak lokal dan coaching staff dan lain-lain.
Di mana titik-titik sedimentasi di wilayah Republik Indonesia itu.
Dan itu bukan akan membebani Nasdem untuk menyatakan ada aliran dana.
Berdasarkan data Asosiasi Produsen Tepung Terigu Indonesia atau Aptindo,
Oke, evaluasi soal instalasi listrik akan dilakukan di lapas-lapas tua lainnya.
Pembenahan tersendiri buat Pelita Jaya, harus jadi revisi tersendiri apa yang harus dibenahi di season berikutnya.
Apakah memang mereka ingin.
Kita masih mengenal kalau di Bogor ada Transpakuan kan, daerah lainnya ada.
Peserta dari Bandung ini mengaku mendapat banyak pengetahuan setelah melakukan.
Dan boleh dikatakan relatif independen walaupun intervensi dari kekuasaan terhadap KPU itu akan selalu ada dan susah untuk dihindari.
Ini Prawira dengan komposisi kayak gini aja.
Basket Barcelona di kancah Euroleague gitu.
Poin doang gitu satu game.
Meski pelonggaran kebijakan diterapkan,

Ini kan yang tergolong juga high risk ya karena volatilitasnya yang tinggi.
Para komunitas, para penduduk Tionghoa dari Indonesia yang tinggal di Melbourne ini.
Mereka harus wanita yang merupakan kerabat dari anak daro atau mempelai perempuan.
Dan juga kerak membandel di wajan.
Harusnya hasil pemilunya itu proporsional.
Dan semoga ke depannya ini pemain-pemain rookie ini ya bisa terus, harapannya ya tetap bisa konsisten terus ya sampai mungkin ya sampai akhir season dan.
Ada supporter yang satu komplotan gitu.
Iya. Itu yang buat.
Lu tuh berapa bersaudara sih? Lu sendiri atau ada kakak?
Motivasi mereka untuk belajar membaca dan menulis.
Entah mungkin Ali Bagir yang coba dicoba di situ.
Pemain-pemain bagus di draft ini kan sebenarnya dijadiin player recommendation ya.
Dan rollnya tuh nggak mantep gitu, nggak mantep.
Mau nggak mau kita sebagai.
Tanpa mempertimbangkan aspek lingkungan.
Untuk episode kali ini kita akan sedikit mengulik.
Penghasilan tempat parkir motor menurun hingga
Tapi pemerintah mencoba untuk membuat, ah, jangan terlalu panik.
Dan yang merasakan betul kan adalah sebetulnya petugas yang ada di level TPS.
Walaupun menitnya nggak banyak karena masalah cedera di bahu. Namanya namanya Amir Williams yang tampil. Cedera ya. Iya.
Salah satu forward yang cukup berbahaya.
Terus menjaga Johnson atau Valentino Wungan, Fadlan, bahkan Kiang.
Batas usia Capres-Cawapres, Sekjen Partai Garuda Yohana Murtika.
Omsetnya pun mencapai puluhan juta rupiah.
Intinya semua sudah serba gampang lah.
Karena memang apa yang ada di diri Caldwell itu bisa bisa apa bisa.
Dan tampaknya kita kemudian agak sedikit hilang konsentrasi ketika momen gol Ferrari tidak disahkan.
Tapi dengan dia menjadi Euro Basket MVP musim lalu.
Jangan seperti kemarin itu banyak hal-hal yang mengandung ketidakjelasan.
Gimana ya masyarakat yang biasa melihat Jakarta seperti itu.
Gue rasa David Singleton juga berhasil menyamakan kedudukan dengan Jamar Johnson gitu kan.
They're having a great time di sana. Iya.
Termasuk seperti disampaikan Pak Kapolda.
Jadi itu bisa dikesampingkan belakang.
Tapi dari pinjol juga harus dilihat.
Di IBL Tokopedia 2024 pekan ke-7.
Tapi gue ngeliat di IBL kayaknya seru banget nih. Kita langsung bahas aja kali ya, satu persatu.
Tapi dengan adanya Aldi itu cukup membantu defense dari PJ terhadap si Brandon Francis gitu.
Saya terus terang sedih dengan banyaknya tenaga kesehatan kita yang kena ya.
Semua kekayaan harus dilaporkan.
Bulan Juni nanti akan bisa dimainkan kalau nanti perpindahan federasinya disahkan ya.
Biasanya kita bisa terawih di masjid, bisa buka puasa bersama dengan teman-teman muslim lainnya di masjid.
Plus juga siapin makan siang untuk keluarga dengan bahan-bahan yang tadi saya sudah beli di Los Tengah ya.
Dibanding kalau kita lihat Kevin Yonas ya.
Sebagai prajurit Tentara Nasional, Agus mengaku siap ditempatkan di mana saja dan loyal kepada panglima tertingginya.
Dengan Adroit Club, tim asal Singapura, lalu juara dari Liga Mongolia yang sampai saat ini kita belum
Atau kemudian ada opsi lain misalnya dengan membentuk threshold fraksinya.
Tapi yang menarik sebagai Menteri Kesehatan adalah kita berbuat baik terhadap sesama manusia.
Saat ini tidak.
Karena ada beragam masalah.
Mongolia tadi Vincent udah sebutin. Lalu Pelita Jaya akan melawan High Tech Basketball di hari
Salah satu bakpia yang dikenal sebagai bakpia Taman Sari adalah bakpia Niti Gurnito.
Mereka datang tanggal berapa tuh udah semua dihandle oleh klub.
Tapi ya gue ngeliat pun Agassi juga makin mateng.
Ngelihat highlightnya pun kayaknya udah agak sedikit berbeda dari tahun-tahun sebelumnya ya.
Mandi menggunakan air hangat kira-kira selama 15 menit untuk melonggarkan pori-pori kulit.
Di sekitar Lembah Nirbaya.
Ini kalahnya cukup menyakitkan juga gitu. Kemarin terakhir kalah dari mana ya? Lupa gue. Kemarin gue nggak sempat.
Sehingga dari sisi para praktisi atau pelaku human resource gitu ya.
Tadi ada masukan dari PJ Gubernur Jawa Barat.
Dengan adanya kompetisi diharapkan dapat semakin memberikan dampak positif bagi perkembangan dog sport di Indonesia.
Mungkin lo mau ngucapin sesuatu, Chen, Ji, di awal.
Lu berarti sekarang looking up buat main IBL atau gimana?
Nah, apakah misalnya daerah pemilihannya bisa kita perkecil gitu ya.
Beda dengan kita di Indonesia yang kita orang bilang benua maritim gitu ya.
Nah, ini yang saya lihat masih sesuatu yang kita bisa sama-sama perbaiki.
Setelah masuk seri 8 itu udah nggak bisa diganti lagi.
Cuman ya Prastawa bener-bener masih nunjukin keganasan dia.
Tetapi sebenarnya salah satu hal yang kita bisa lihat adalah bagaimana para politisi itu mengemas mereka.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
Cuman dia di scrimmage, beberapa scrimmage dia konsisten buat ngebantu si Ransnya sih.
Ketinggiannya bersama 1 meter, 1,5 meter.
Yang dikatakan oleh Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Syahroni terkait dengan bantahannya.
Misalkan kita Brazil, kita di tahun 2004.
Sehingga ketika serangan balik tidak bisa mensupport para penyerang.
Nah, seperti kur lah ibaratnya gitu kan.
Pokoknya itu pembelajaran buat nanti di FIBA Asia Cup nanti.
Mas boleh tahu? Bob. Mas Bob, Mas Bob, ini kan tadi tanda turun nih Mas. Tapi kenapa buat naik Mas kira-kira? Oh iya, sorry, sorry, sorry. Alasannya apa Mas kalau boleh tahu? Karena buru-buru aja sih. Karena buru-buru ya. Ah, tadi gua salah. Oke. Oke.
Sifatnya real time, kemudian banyak yang menggunakan secara bersamaan seluruh calon peserta didik.
Apa Bumi Borneo, terus apalagi.
Dicegat sama istrinya itu, mana mayat suami saya?
Lu biasa bareng si siapa Jojo itu ya? Haha.
Membuat negara ini jadi tidak demokratis.
PBB masih bisa melenggang ke Senayan nih di 2024 gitu.
Dan memberikan dampak yang positif untuk SM.
Dan bantuan lainnya seperti posko medis dan obat-obatan.
Supaya kalian tidak bermanja-manja menggunakan mobil pribadi. Gitu.
Gue sih enggak ya untuk fotografer.
Makanya jadinya agak cukup pelik juga.
Ini karena juga Bapak lebih tinggi dari jalan ya tempatnya ya? Iya.
Kan putusan pidana mati, bukan pidana seumur hidup seperti tuntutan jaksa.
Berarti artinya kirim-kiriman juga berlangsung di sana, Mbak, antar WNI atau antar.
Ya fanbase nya cukup bagus lah gitu.
Kalau misalkan lu masih mau di Pelita Jaya kayak gitu kan.

Di Desa Tasikmadu, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Di regular season akhirnya harus terputus gitu.
Dan sekarang sedang ada di Surabaya, di Rumah Sakit Indrapura punyanya kita.
Gitu ya. Jadi istilahnya itu unggul lah kita dalam mengerjakan hal tersebut.
Pada Oktober 2017, Hani memutuskan untuk menjual produk milik sendiri.
Dan bagaimana evaluasi pasca 30 hari beroperasi lantaran
Atau Persatuan Tionghoa Jawa Barat itu memang tidak ada.
Berimpact ke Prawira gitu.
Dari sisi pelatih juga komunikasi.
Bisa jadi ini merupakan sepsis atau septikemia.
Ya, dia adalah presiden dari semua.
Beliau malah mengajak saya bergabung.
Sebelumnya lagi saya aktif di KAPI.
Mobilitasnya cukup tinggi dan menampung penumpang.
Ya ideal ya. Lebih kata tepatnya sih ideal ya kalau kalau gue pribadi ya.
Kemarin 10 poin pun itu di akhir banget.
Liwet Cah Solo. Favoritnya nasi gudeg komplit sama nasi langgi, Mbak.
Prawira itu lumayan ketinggalan jauh tuh.
Davin juga di sana yang bisa dimanfaatkan oleh coaching staff kalau misalkan Brandis.
Karena jujur Mbak, kita tahun kemarin juga melakukan pekerjaan ya.
Kompetisi yang sebenarnya udah lama digelar oleh FIBA ya. Tapi karena COVID sempat.
Ya ada istilahnya FOMO ya, takut tertinggal dengan yang.
Di kejurnas kemarin.
Dosis vaksin itu 140 juta orang kali dua kan 280 juta.
Ya. Ya tinggi gula sama tinggi lemak, dua hal itu yang biasanya menyebabkan penyakit tidak menular.
Besok pertandingan yang sangat krusial menurut gue bagi Borneo ya, kelanjutan mereka di musim ini.
Namun saya akan kembali kepada Pak John dulu.
Kemudian dia lebih meningkat atau berkurang.
Dan menurut saya sih ini sebuah kebijakan yang sangat layak diadakan juga di seluruh dunia.
Lalu tidak ada penggantian dari kantor tempat bekerja, atau mungkin dia adalah seorang wiraswasta.
Juga masalah size, tidak boleh lari dari acuan.
Pengungkapan tindak pidana dari petunjuk-petunjuk yang ada, termasuk keterangan saksi dan juga CCTV.
Dan termasuk di dalamnya santunan.
Jadi kita tidak tahu apa sih yang
Apakah scoring system ini memang setiap saat akan dicek atau bagaimana sebenarnya mekanismenya? Skornya harus berapa supaya kita bisa layak mendapatkan pinjaman ataupun mendapatkan pekerjaan yang layak seperti itu, Mas Huda?
Positif investor dalam merespon kemungkinan The Fed akan segera mengakhiri tren kebijakan suku bunga tingginya atau hawkish pada tahun 2025.
Itu caranya bisa subscribe gampang banget.
Saya akan memperlihatkan Anda di sebelah kanan saya ini.
Bursa transfer musim ini.
Dan mata juga dimanjakan oleh warna-warni bunga dan pemandangan hijau di kejauhan.
Nah ini dan ini juga harus disosialisasikan ya, karena banyak.
Ketika saya agak besar, Masyuminya sudah bubar.
Oke untuk berada di posisi tersebut.
Terus juga mungkin pemain-pemain kayak Rizky Agung Pranata juga datang.
Lu pernah ngobrol gak sih bertiga gitu?
Ada bahan untuk stabilizer.
Akses masuk dari lokasi titik api ini.
Kita sudah mengantisipasi sesudah Lebaran akan naik.
Mereka malah kalah dan justru kalahnya di publiknya sendiri.
Nah, ini sudah disepakati oleh pembentuk undang-undang.
Dan juga di sebelah Bapak Tony ada Ketua Bidang Advokasi.
Angka kemiskinan nasional mencapai 9,36%.
Mungkin gue dari Prawira dulu kali ya.
Jadinya kayak seru nih nanti kalau misalnya ketemu lagi di regular season selanjutnya.
Hasil laboratorium menyatakan tidak ditemukan racun pada organ dalam kucing.
Dia hampir tiap tahun ya bencana terjadi di pesisir selatan.
Kalau kita ngomongin pemain asing ada 8 pemain ex NBA nih.
Pak Joko, apa kabar Pak? Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Itu yang legal ya tentu saja yang bisa diakses ya.
Dan satu lagi yang menurut gue akan.
Memang belum ketahuan ya.
Ini sebenarnya seperti apa kalau di tempat Mbak Dini sendiri?
Adapun upaya menurunkan kemiskinan menjadi 7,5.
Geng itu sebuah subculture yang ada dalam lingkungan sekolah dan berbahaya ya.
Masyarakat sudah mulai agak pinter lah sedikit ya.
Untuk konsultasi langsung dengan panitia PPDB mengenai solusi yang bisa diberikan.
Mereka yang didampingi Hasan Makarim hingga menjemput ajal.
Mengingat penyebab keratosis pilaris salah satunya adalah penyakit diabetes mellitus dan obesitas.
Gua harap sih mereka nggak apa ya, nggak too early untuk celebration.
Kalau misalnya memang ketemu tim yang mungkin secara kualitas dan materi pemain lebih dalam dari Bima Perkasa gitu.
Yang nggak kalah penting juga, dan ini waktunya pas ya.
Ini mainnya sama Daniel Wenas nih.
Informasi elektronik atau dan dokumen elektronik.
Ini tidak bisa diakses karena ada gangguan dari server di website PPDB itu sendiri.
Mau kan? Ya maksudnya lampu kita harus tambah.
Itu Prawira dan PJ ya di BCL.
Apa jadinya stres karena nggak dapet gitu atau harus kemudian memaksakan kepada orang tua untuk bisa mendapatkan yang tadi disebutkan.
Sebelumnya sudah ada kesaksian dari warga sekitar yang mengatakan bahwa sebelum terjadinya kebakaran.
Jadi pada saat itu memang benar-benar diantarkan sampai akhirnya sudah dieksekusi, Pak Hasan ngurus jenazahnya.
Hari Senin besok harapannya kucing-kucing tambah terpantau, tambah sehat.
Terutama untuk kendaraan-kendaraan yang digunakan untuk operasional cukup intens.
Kayaknya sih gue rasa nih pasti bakalan sangat ketat sampai akhir.
Nah, di Indonesia sering kali misleading. Kenapa?
Adiknya Bram itu kan si Ignacio Bramana kan kecil banget tuh.
Waktu itu lagi ada kerjaan juga gitu.
Karena udah banyak banget pertanyaan yang pengen kita diskusiin.
Semoga DBL lah kita ketemu lah ya di lapangan nanti ya.
Kalau misalnya lu nggak menang-menang secara energi.
Si KJ McDaniels juga kadang-kadang.
Kuat mereka ketika di defense kalau di pen area.
Kebanyakan kena asap. Iya, asap gitu loh.
Boleh dijabarkan lagi mungkin Mas Naufal dampak-dampak yang harus perlu diwaspadai nih kalau kita melihat terkait dengan fenomena war ticket yang ada dari konser-konser yang berlangsung.
Menyulitkan Bumi Borneo sih buat game di playoff ini. Tapi ya we'll see, semoga ini nggak jadi game.
Squad dari Alba Berlin juga cukup.
Kayak Mas Fahmi bilang di Twitter, hati-hati bagi netizen yang menyebarluaskan informasi yang dimiliki Bjorka.
Kemudian ada bakso ayam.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
Gonjang genjing masih merupakan hal yang substansial ketika orang berpikir harus mendapatkan penghasilan tambahan.
Alan kali, Alan Asadi yang paling gue tahu ya.
Ya sering kali diajak main film lagi.
Nah, kalau angkutan umumnya bagus, terminal sudah dibangun itu nanti terkoneksi dengan angkutannya.
Itu di zaman Pak Jokowi itu bisa berhasil.
Gitu vibes-nya home away ini yang tadi kita bahas di season sebelumnya, apakah sejurus sama yang kita katakan di episode-episode ini?
Apakah berpengaruh gak nih keluarnya Avan dan Lau?
Kuliner ala Sunda tidak lengkap jika tidak ada sambal.
Tapi kenapa tidak melibatkan katakanlah menu lain seperti apa dari kelompok First Nation?
Dia tuh wingspan terpanjang di IBL Rookie Draft kali ini ya.
Bisa di rumah, bisa di rumah sakit, colok.
Namun vaksin dosis lengkap maupun booster.
Yang kedua ya boleh dibilang memang kualitasnya menurut gue pribadi agak kurang ya.
Dalam satu sisi Prawira Bandung juga punya keunggulan, bukan.
Buat jadi as a starter.
Sebesar 408.522 atau 74,21%.
BBM tinggi, ya, tapi biasanya kan tinggi pas naik, lama-lama turun juga gitu.
Sampai kapan ini akan terjadi dan apa yang harus kita antisipasi?
Dan juga kita lihat prospek ke depannya sehingga kita juga dapat cuan tapi juga menikmati.
Nah, kebenaran di tahun ini kita ada kostum yang anime.
Apakah SLIK juga menjadi pelengkap data kredit scoring pinjol?
Terus yang ketiga, Anda bisa gunakan chart pattern untuk entry di time frame yang lebih kecil seperti 15 menit.
Dan ini ada satu hal yang upaya bagus ya gitu.
Termasuk kriteria-kriteria calon lanjut beliau.
Jadi ini tuh ayam yang bener-bener pedasnya tuh melekat.
Meskipun mereka sudah mencapai vaksinasi massal yang cukup tinggi.
Tapi ini akhir-akhir ini setelah mereka udah pada datang ke Indonesia.
Nah, artinya ini pasal open legal policy.
Berat ya, butuh tenaga loh untuk mengaduk ayam sebanyak ini.
Maka memang sudah seharusnya ini jadi kekhawatiran dari ya Otoritas Jasa Keuangan atau OJK dalam hal ini.
Namun menurut Bank Dunia, pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2024 akan mengalami perlambatan.
Hasilnya yang terbaik untuk Indonesia begitu ya.
Dia dapetin Daniel Salamena dan dia masukin Lobu gitu.
Coach Toro memasukkan dua nama ini untuk ini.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
Kami menyesalkan dan prihatin serta berduka cita atas terjadinya kejadian ini.
Dan dua hal ini disampaikan secara formal sebagai hasil dari kesepakatan para peserta kongres untuk mendaftarkan ke UNESCO dan penetapan Hari Kebaya Nasional.
Putaran utama ya. Tapi kalau kita ngomong berkaca di IBL.
Nyari gor yang secara kualifikasi itu masuk ke IBL.
Dan ya ini sih jadi senjata yang bagus juga buat PJ.
Melihat kondisi membahayakan, saat itu polisi menghentikan konser yang berlangsung.
Biang kerok overkapasitas di lapas kami adalah overkapasitas karena warga binaan narapidana narkotika.
Banyaknya material sampah yang mudah terbakar membuat api baru bisa dipadamkan setelah 2 hari.
Dengan skenario terburuk tersebut, diharapkan pemerintah bersama masyarakat dapat menyiapkan mitigasi.
Di posisi 4 mainnya kayaknya kelihatannya.
Kedatangan Bima, Galang, dan juga Sandi.
Kami ulangi, faktor pembentuk kemiskinan di Indonesia.
Ini saya sudah menyiapkan.
Jago banget, Chan. Jago banget ya. Jago banget. Oke, gue.
Ternyata setelah sekian episode hampir 60 Anda masih nge-lag.
Apalagi minggu depan adalah pendaftaran capres.
Silakan PLH kepala daerah atau PJ kepala daerah mengambil kebijakan untuk.
Tahun lalu, apakah dengan tidak adanya Abraham berdampak ke Prawira? Coach Dave bisa jawab.
Atau dia justru pindah.
Sehingga dalam sambal akan benar-benar terasa rasa bawangnya.
Dewan Kemakmuran Masjid Asmaul Husna.
Bukan lifestyle tinggi, dia punya kayak referensi gitu loh.
Yang memang hidupnya tergantung dari wilayah tangkapnya.
Kalau riwayat penyakit punya nggak Pak si?
Seperti itu kurang lebih ya, udah Oke. Kurang percaya akan ada proses itu.
Di TikTok dan juga Instagram. Bye-bye.
Ini ada banyak kasus di mana memang kasus gagal bayar di pinjol itu semakin tinggi gitu.
Apa pun yang dilakukan seperti.
Sementara di lantai 2 digunakan sebagai kios pedagang busana.
Kita beralih ke Bandung, Jawa Barat.
di sini pengunjung dapat menikmati pemandangan alam kebun teh hingga telaga yang berlatarkan bukit bukit hijau dengan semilir angin sejuk
Ya Allah, tidak ada lagi orang yang akan menyembahmu.
Namun masih di bawah kontribusi investor retail sebesar
Kita bahas Dewa United lawan Hang Tuah.
Usai konde dipotong, Induk Inang yang memimpin prosesi pemotongan konde ini kemudian menata rambut anak daro.
Puasa tuh 21 Maret kalau nggak salah.
Jadi begini, sebenarnya ini salah satu ide yang digagas oleh Pak Suhana Lim ya.
Tak hanya harus menanggung biaya rumah tangga dan sekolah bagi istri dan anaknya.
Dari daerah mana, berapa kandungan gizinya, dan sebagainya. Supaya.
Begitu juga pada waktu Pak Harto.
Alasan larangan ekspor gandum India untuk menjaga ketahanan pangan dalam negeri.
Atau menikmati pesona pantai yang tersebar di kawasan pesisir Pulau Lombok bisa menjadi pilihan.
Lu harus siap-siap. Dia bilang kayak gitu ke gue. Ya. Lu
Antara lain memang dari kinerja untuk terminal tipe A kan memang andalan layanannya kan memang untuk akap ya.
Nah ini satu pemain yang mau gue bahas yang tadi belum disebutin.
Tapi sebelum itu, semua kita belum sempat ucapin juga selamat puasa buat teman-teman yang merayakan ya.
Memang harus ada yang bisa.
Jadi kadang-kadang saya suka nge-sample dangdut.
Yang membuatnya memiliki banyak spot foto cantik di malam hari.
Buat timnas Indo.
Coach Dave dengan berbagai keahliannya.
Itu sebabnya kenapa kita kasih ke nakes duluan.
Terima kasih sekali pakar hukum tata negara Ferry Amsari dan juga Sekjen Partai Garuda Yohana Murtika.
Tapi dalam jangka panjang resikonya perlahan-lahan akan turun.
Nah, waktu itu aku juga nggak tahu kenapa sih tiba-tiba kayak di kulit aku muncul kayak bintik-bintik merah gitu.
Menurut gue sangat bapuk sih bisa dibilang ya.
Secara persiapan mereka terlihat di lapangan tuh memang lebih menjanjikan dan meyakinkan sih.
Everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since.
Akibat banjir lebih dari
Tapi menariknya ya, dibanding dengan beberapa waktu lalu.
Ibu Kate Walton, pegiat perempuan.
Banyak nanya ya ke akun atau ke DM.
Bahkan itu juga terjadi di Arif Rahman dan lain-lainnya.
Karena kalau kita melihat dari ekspektasi pasar juga terkait dengan suku bunga di tahun ini
Dan hanya menjadi pemain ke 11 12 gitu Cen.
Dan kalau dari sisi penyelenggara, so far sih.
But sekali lagi ya balik lagi ke.
Jadi kita lagi playoff.
Menyatakan menolak keras apabila pengesahan RKUHP ini tetap dilakukan tanpa mempertimbangkan dampak kerugian yang akan dialami masyarakat.
Walaupun juga tidak menjadi pemain ya.
Apakah dengan cara yang benar ataukah dengan cara yang salah.
Cuman ya kita masih unggul kalau nggak salah tuh di quarter 1.
Terus kemudian tahun kemarin di Hang Tuah.
And reskilling initiatives gitu ya, yang relevan untuk mempersiapkan para pemuda ini.
Karena mampu mengurangi risiko gejala PMS, kemudian mampu mendukung perkembangan janin dan juga menjaga kesehatan ibu hamil.
Yang akhirnya kita-kita di DPR memilih para pimpinan yang sekarang.
Jadi dengan memilih paslon nomor 2 ya nanti insentif bansos ini akan terus berkelanjutan.
Kejadian ini sebenarnya sudah berulang terjadi.
Siapa Solano ya? Siapa? Gavi Solano.
Jadi secara entertainment gak jauh beda.
Kalau ngebahas Steve Taylor.
Jadi para mahasiswa di sini mencoba menjadi jurnalis belajar live report.
Menurut lu gimana tuh fotografer-fotografer sekarang?
Yang kemarin dari Jerman.
Shout out lah buat PJ. Dan di sini kita akan bahas dari lu, gua dari lu dulu atau gua dulu nih?
Mereka ini akan lebih semakin jago lagi gitu.
Di bawah 19 tahun itu mencapai 4 juta.
Ya gue harap sih dia juga bisa konsisten dan dia tahu role dia di tim tuh seperti apa sih.
Bang Weki, tadi Anda katakan memang analisis dilakukan setiap tahunnya.
Dia bilang mungkin di awal-awal ada masalah language barrier gini, bahasa yang ini.
Makanya menurut dia ya udahlah.
Memang rencananya ada pertemuan dengan Mas Gibran hari ini.
Yang pertama memang jenisnya itu yang lepasan atau freelance kita sebutnya.
Yang kira-kira bisa.
Jadi keluar gate tol, dia masuk, ambil penumpang, masuk tol lagi.
Tapi kan emang secara jadwal internasional kemarin kita padat banget kan.
Prof udah ke kami aja gitu.
Iya kan, mempermudah syarat bagaimana suatu daerah bisa dibilang.
Admin manajernya, gue motoin.
Seorang Abraham Damar Grahita yang.
Produksi jadi menumpuk gitu loh.
Selain karena halal, makanan ini cocok dinikmati saat perut sedang lapar.
Anda tadi bilang Yusril terlalu nasionalis.
Lihat materi pemainnya cukup bagus ya.
Cuma ya kita berharapnya kan 4 juta sampai 5 juta.
Selalu malam, dan penjemputan tuh sekitar di atas jam 10, kadang jam 11 malam gitu.
Berkat pendampingan rohani yang dilakukan Hasan Makarim.
Selamat pagi Mas Heri, ini kira-kira menakar vonis terdakwa dari Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria hari ini.
Itu gue melihat progres mereka meningkat banget.
Paling cuma Abraham doang yang kira-kira main oke di game ketiga di first half itu kan.
Anda paham bahwa asuransi kesehatan itu kan tipenya ada dua.
Kalau kita kumpulkan begitu dari sampah kategori sampah.
Iya, sama si pemain Raptors itu kan satu kan.
Rasanya manis, terus teksturnya itu lembut, terus kandungan airnya.
Presiden itu tidak apa namanya melakukan kejahatan berat dan segala macam begitu.
Deni Setia Maharwan menjadi saksi perjalanan Hasan Makarim.
Nah, itu juga nanti untuk melihat pola perjalanan penumpang itu seperti apa sebenarnya.
Serta melihat kebutuhan apalagi dari perempuan yang belum dicapai.
Di mana rumah tempat tinggalnya itu.
Dan atas nama Kementerian Hukum dan HAM, secara khusus Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Serta 3 terminal yakni Kampung Rambutan, Pulo Gebang, dan Kalideres.
Akankah masyarakat masih berani menyampaikan kritik seperti yang terjadi di tempat ini pada tahun 2019 yang lalu?
Petugas tidak sempat membuka beberapa sel yang mengakibatkan 41 warga binaan ini meninggal dunia.
Indonesia tuh kalau gue ngeliatnya sih.
Nah, apa yang menjadi latar belakang kampanye ini? Kita akan bahas bersama Ketua Perempuan Berkebaya Indonesia, ada Rahmi Hidayati.
Sehingga tidak terjadi hal serupa ke depannya.
Pasti bakalan seru banget nanti di minggu depan ya.
Karena kan Riza Falconi baru gabung juga.
Pada episode sebelumnya kami membahas mengenai thrifting.
Samuel Devin juga baru kembali dari cedera ya, Bu.
Di masa pandemi saat ini, apakah waktu yang tepat sebetulnya untuk mengalihkan portofolio investasi ke forex menurut Anda?
Yo, siapa nih yang pernah berada di posisi yang sama? Saat ingin menggunakan gaji untuk
Juga udah nggak ada si Thomas Heurtel.
Mengurusi dan memimpin PBB gitu ya.
Kuah sop ini rasanya mewah sekali karena kaya akan rempah.
Jadi semenjak ada undang-undang makan siang tersebut.
Dalam pledoi juga diperhitungkan.
Kaget sih enggak sih. Maksudnya kalau dari porsi latihan
Ini sejauh ini sudah apa saja yang dipersiapkan?
Oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Itu kan udah berarti udah dari bulan Mei berarti dia latihan kan.
Akhirnya, mau tidak mau, suka tidak suka.
Walaupun gue juga baru nonton sekali sih.
Tapi ini tidak bisa dipungkiri bahwa si perbankan sendiri yang memiliki sistem dan teknologi.
Menarik gue pengen.
Lagi untuk tertib dalam bertransportasi. Fauzan.
Kemudian ada deklarasi yang lain dan lain-lain sebagainya.
Di awal beroperasi kami mendapatkan tarif promo dari pemerintah.
Sop buntut dijual dengan harga Rp55.000 per mangkuk.
Yang Rocky pernah share di story tuh.
Kalau kita anak pesisir ini nggak ditinggalkan lah itu.
Sejauh ini sih oke.
Itu gue langsung diajak sama Kak Farinya.
Bahwa ada rasa kontrol sosial yang dimiliki masyarakat secara bersama dan saling mengingatkan.
Ketika masuk ke fase grup kedua.
masih menjadi prioritas nasional seperti seharusnya
Ibu bapak kami bisa membaca.
Nah, apakah semuanya udah
Adanya pelonggaran bukan berarti virus COVID-19 hilang.
Gue setuju lah.
Jadi lebih baik sedikit demi sedikit saja.
oke dalam waktu dekat bisa kita prediksi mungkin bu zelda kira kira kapan pembatasan untuk para wisatawan asing termasuk indonesia
Karena memang untuk acara Nation Fest yang diadakan oleh
Lebih lanjut, kan ujungnya adalah pembubaran partai politik.
Nah, terminal sama angkutan ini merupakan satu kesatuan.
Iya betul, nanti kan penuh.
Secara offense mungkin belum memberikan dampak.
Dia tertembak pada waktu terjadi peristiwa Madiun.
Ke tahun ini menurut gue levelnya harus lebih meningkat lagi Winston. Iya. Dan
Bahkan sejak Januari hingga saat ini sudah terjadi 4 kali kasus kecelakaan.
Walaupun 71 saya membantu Partai Muslimin Indonesia.
Tak jarang, pembelian dilakukan secara grosir untuk didistribusikan ke berbagai pet.
Kalau memang Anda menyukai tantangan dan juga menyukai agar adrenalin Anda.
Karena kan tadi MK yang hanya dikatakan MK harus serentak itu adalah.
Dan gue yakin ini untuk Ansu ya.
Kita lihat apakah di.
Meskipun IHSG mengalami koreksi pada tahun-tahun tersebut, indeks utama berhasil mencatatkan kinerja yang positif pada tahun-tahun berikutnya.
Dikirim ke negara-negara maju.
Sama listrik segala, terus sama mertua. Itu aja sih dukanya.
15 itu kira-kira siapa sih yang bisa nyodok?
Ada yang bagi pro kontra juga.
Karena gue melihat Andrew Lansun tuh cukup underrated ya.
Anggaplah orang dewasa di situ cuma 10.000.
Walaupun menurut gue yakin gak akan ada yang bisa.
Dia bisa follow saat fast break, tapi memang secara skill nggak terlalu skillful Anthony.
Itu di jalan raya biasa itu sudah ada jalur sepeda di sebelah kiri.
DM kita langsung boleh. Thank you semua yang udah dengerin.
Ya maksudnya ngobrol-ngobrol gini kan pertama kali mungkin apalagi basket ya.
Dan yang terakhir adalah jumlah perusahaan yang tercatat di pasar modal.
Tapi ini juga harus di apa ya?
Bermasalah. Itu sih. Kalau lu, Sen? Ya, kalau gue sih ekspektasi gue masih sebenarnya ke pemain asing.
Dan kapasitas dia bermain sebagai apa gitu di tim itu ya.
Atas penanganan kasus penyelidikan kejahatan rasial LGBT.
Itu udah kebayang tuh kita. Nah, iya itu dia.
Yang dulu itu akan diapit gitu loh.
Dalam hal ini Pilpres dengan DPR.
Melihat memang dengan datangnya Riza Falconi dan juga.
Kehadiran dari Capres 03, kemudian Capres Cawapres 02, Capres Cawapres 01 untuk bisa datang ke acara.
Kembali lagi di podcast Abastalk Indonesia episode ke-100.
Di mana dilakukan pengambilan sampel darah dari 10 ekor kucing yang masih hidup.
Menarik, tapi yang pertama adalah kenapa kita bahas.
I R.
Berkas yang mereka kumpulkan ketika masa prapendaftaran ini sudah lengkap, hanya tinggal
Kalau ada if dia nggak akan main jadi starter sih, gue yakin.
Ya mungkin kalau saya Rans ya Dewa ya mungkin ya.
Kalau ada yang bot-bot gitu diusir.
Jadi dua kali pemilu, ya, pemilu 2019 dan pemilu 2024.

Sementara biaya kuliah itu di Indonesia relatif sangat tinggi atau sangat mahal, bahkan dibandingkan dengan negara-negara tetangga sebenarnya.
Mobile banking menjadi salah satu aplikasi yang paling sering digunakan dewasa ini.
Ya, satu kehilangan besar sih karena.
Dan sekali lagi sekarang mereka punya seorang Jaquari.
Salah satu penyebab bencana kemarin itu adalah illegal logging, itu sangat beralasan.
Layanan apa saja yang akan didapatkan apabila mereka memiliki asuransi.
Belum ini saya sudah bincang-bincang dengan teman-teman komunitas sepeda seputar kontroversi jalur khusus untuk road bike ya gitu ya.
Catatan harus benar-benar dipelajari dan diketahui ya.
Pemerintah memutuskan untuk ini tidak perlu direvisi.
Lini tengah kita terlalu menjaga kedalaman.
Apakah nanti bisa nih pemain-pemain asing ini bisa ngasih perubahan lah gitu.
Tetapi yang sudah terbangun itu ya setidaknya mengajak Pemdanya lah.
Berarti totalnya satu tim itu akan bermain sebanyak 26 game.
Kalau dulu tuh isunya orang nabung terus.
Balik lagi ke timnya Satya Wacana.
Cuma bisa membuat ke babak overtime.
Ketika menghadapi krisis yang sangat sulit seperti itu.
Begitu dia mau ngambil motor, kita minta STNK-nya.
Atau Govin sekalipun yang udah punya pengalaman di playoff.
Aku nyamannya di wing.
Dan apa ya? Sebenarnya sih kekalahannya juga karena apa ya? Kalau
Nah, kan yang MK dalam pertimbangannya kan MK juga mengatakan selama ini kita nggak pernah ada rasionalisasinya.
Nah itu lagi tanding quarter final.
Ya, Pak Suko, kalau melihat hasil real count, kemudian quick count,
Malah pertimbangan finansial menjadi sangat penting.
Itu yang ngajak lo atau bagaimana tuh ke Bulls tuh?
Namun yang harus diingat adalah
Pak, tapi Anda tadi sempat menyebutkan meminta kebakaran lapas jangan sampai terulang.
Pokoknya tuh Kroos dulu tuh dipadupadankan sama
Wicak juga nggak se-eksplosif biasanya.
Tapi setidaknya ada upaya Pemda itu memperbaiki.
Atau musik tradisional dari Bali atau dari Jawa, karena dulu saya tinggal di Jawa juga.
Namun tentu saja dampak banjir, kerugian, serta kerusakan yang disebabkannya akan sulit dilupakan oleh para korban.
Forex. Terima kasih Pak Gema Goeyardi.
Terlihat kalau kita lihat juga Widhi main bagus.
Khususnya quarter 4 mereka tuh sebenarnya.
Tim yang akan sangat diuntungkan tuh tim yang.
Jadi ini yang kita sayangkan sekali.
Menyenangkan untuk ditonton Amerika Serikat di.
Oke, saya dulu ya Prof ya.
Di Undang-Undang Nomor 22 itu sudah diatur.
Termasuk ada orang tua yang membiarkan anaknya beraktivitas tanpa masker.
Begitu juga Kapolres dan Kapolda mantan kan gitu ya. Dan siapa pun yang terkait.
Jadi sampai 2026 itu kan.
Tak peduli kita duduk dengan siapa pun, profesi apa pun.
Membuat kita jadi bertanya-tanya tentang tingkat keamanan aplikasi ini.
Dan untuk sekarang itu mencapai 2,3 juta.
Langkah ini akan membuat jajaran kepemimpinan perusahaan telekomunikasi tersebut harus menjawab pertanyaan penyelidikan.
Dan pada waktu itu Masyumi menjadi anggota kabinet.
Steffi meyakini usaha jastip akan tetap bisa meraih cuan meski mobilitas orang mulai meningkat.
Gue singgung juga Rans ya. Rans nih secara tim solid walaupun beberapa pertandingan terakhir ada kalahnya.
Sampai ke Bogor dari kota gitu.
Karena kalau nggak salah sih field goalnya 30% doang ya.
Ada bongkar pasang pemain asing gitu. Bagaimana kemudian mereka melepas Malasi, mendatangkan
Kekeringan dampak El Nino masih berlangsung di sejumlah wilayah Indonesia.
Ya kan negatif ya tadi, satu pengeluaran pasti akan lebih bengkak.
Soalnya dari beda-beda ras dan agama dan segala sesuatunya bergabung jadi satu.
Bapak-bapak, saya akan buka dulu ini polling yang dibuat oleh kami dari Secret at Newsroom ya, terkait alasan orang.
Udah sempet gue sebut tadi.
Karena dia begitu aktif di media sosial.
Dia dari istilahnya anak Tangerang asli.
Betul sekali. Ini seperti apa ya? Seperti verifikasi secara langsung gitu. Karena kita cukup sering membahas tentang liga kita sendiri.
Makan, menu makanannya apa aja, itu gimana, Mas?
Namun kan kalau mengatakan mau bangun, bangun, bangun.
Lagi-lagi Glover ya. Lagi-lagi. Tapi
Sejumlah pelonggaran atau relaksasi akibat pandemi COVID-19 disambut bahagia sejumlah warga.

Dan itu kan Anda bisa bayangkan ya, kenapa kemudian ini mesti Menteri Koordinator Perekonomian.
Menurut saya begini, bahwa kasus ini kan tidak berdiri sendiri ya.
Nah, tapi kan PR-nya Hang Tuah dari tahun ke tahun adalah masalah sizing kan.
Misalnya di Lampung itu kan banyak nelayan.
Ya jalanin dulu aja lah gitu.
Apalagi kalau seperti tahun-tahun 50, 60 begitu.
Iya, betul sekali, di mana sebelumnya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan
Apakah ini suatu hal yang sudah ditentukan?
Sedangkan bagi investor yang sudah memiliki pengalaman tentu saja.
Saat terjadi urbanisasi dari Priangan Timur ke lokasi ini hingga terbentuk perkampungan.
Karena ya Pelita Jaya butuh itu bisa dibilang.
Nah, dari dua hal ini sudah menunjukkan adanya kebijakan yang berbeda atau diskriminatif begitu.
Bagaimana praktik penerapannya? Bergabung Fajar Aji Setiawan, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Kobe, Jepang.
Ada aspek psikologisnya, ada aspek budayanya, ada aspek ekonominya.
Dan kalau mungkin ketimbang Ricky Benitez di Borneo Hornbill, di Pasifik mungkin agak lebih enteng ya.
Ya. Tanggung jawab besar yang dipegang oleh Capaska 2022 ini adalah untuk mengibarkan bendera merah putih pada saat 17 Agustus.
Semoga kasus kejahatan digital mobile banking berkurang.
Pemain yang di draft dan berhasil.
Natural, pesta, harian, atau ala Mother Kung Fu Hustle.
Sejak awal, Pasar Kumbasari di lantai 1 digunakan para pedagang sembako serta areal parkir.
Lantaran banyaknya warga yang ingin mendekati lokasi kejadian ya.
Dia juga sebagai apa ya?
Itu. Thank you banget ya guys ya.
Terumbu karang juga jadi putih karena kepanasan.
Gue cukup speechless sih ngeliat taktik dia ya.
Karena seingat gue ketika gue konfirmasi ke manajemen Prawira ya salah satunya, mereka
Yang memiliki pesan dakwah untuk mengenalkan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala atau Asmaul Husna.
Generasi lapis di bawah.
Gue gak tau mungkin ini jadi mungkin karena ini quarter final kali.
Pada waktu Pak Habibie jadi presiden.
Di grup aja seperti biasa. Cuman.
Dan kalau misalnya nantinya ada kebebasan itu tentunya dengan kita yang misalkan kayak seperti apa sih namanya?
Hingga kini pemerintah telah mengalokasikan anggaran 57 triliun rupiah lebih untuk vaksinasi.
Mereka cuma kalah pertama di pertandingan pertama di kandangnya Rans.
Kondisi narapidana yang secara kemanusiaan butuh perhatian.
Karena biar gimana kan masalahnya masalah kita bersama.
Bagi masyarakat pedesaan Australia.
Kalau sepeda sesuai dengan aturan ya harus di jalur kiri yang sudah dibuat gitu.
Apalagi Pras yang baru balik dari timnas.
Itu juga lumayan ngejaga tim ini, jadi kayak nggak, ya lo nggak usah terlalu mikirin manajemen.
Wah, perempuan suku Sasak patut diacungi jempol nih.
Setiap orang. Dalam edisi Demi Cuan kali ini, kami akan mengajak Anda untuk melihat salah satu sentra kain atau bahan di Jakarta Selatan.
Itu kenapa harga beras di Indonesia
Gimana nih caranya ngehentiin Satria Muda dengan size-nya yang begitu tinggi gitu.
Nah, ini artinya adalah pemeriksaan kondisi kelayakan kendaraan.
Yang menghadapi pemilu ini.
Di sini dijual berbagai macam jenis kain yang memenuhi dua lantai bangunan ini.
Mas Edo, jadi dalam kegiatannya itu bagaimana secara ringkas, Mas?
Akan berakhir lebih cepat untuk Pelita Jaya ya.
Kita udah langganan dari dulu, memang selalu beli dari Pleret sini.
Bermain di IBL belum waktunya lah gitu.
Jadi saya pun waktu di sana saya ya sebagian besar saya belum kenal ya.
Walaupun masih ada masalah non teknis di luarnya gitu ya.
Banjir setinggi 1 meter terlihat menggenangi area ruang tunggu penumpang di stasiun kelas non-ekonomi ini.
Kalau 17 poin tadi kata lu ya?
Di lawan Anadolu Efes yang dua kali juara di musim 2021-2022 dan 2020-2021 gitu.
Dan sampai saat ini beliau terus membimbing saya.
Saya mau tanya pendapat Bapak sebagai Menteri Kesehatan, apakah ini akibat ketidakefektifan penerapan PPKM darurat dan juga lambannya angka vaksinasi, Pak?
Dengan memberi bekal dalam kecakapan berbahasa Inggris.
Tapi kan biasanya bu kalau di Perbanas tuh biasanya jadi ini ya, jadi kayak jembatan dari sebelum menuju IBL kan, kayak Wenas kan.
Selain melibatkan Hasan Makarim sebagai pembimbing narapidana yang beragama Islam.
Walaupun udah sempet di highlight sama mereka di awal Desember atau pertengahan Desember, tapi baru datang akhir bulan gitu.
Terutama untuk yang artnya masih bagus-bagus.
Dilaporkan sebagai pelanggaran kampanye atau mungkin sulit mencari celah pembuktiannya sebagai pelanggaran?
Mereka hidup di era digital gitu kan.
Dan tak ketinggalan sambal serai dan lalapannya.
Kedua anggota gamelan Gita Asmara di University of British Columbia ini.
Jepang, Australia, terus Belanda, terus Singapura, sama Kuala Lumpur. Tapi kalau yang
Pemilik tempat bahkan rela membongkar rumah atau kios mereka untuk membuka usaha ini.
Somasi kan tidak ada dampak hukum signifikan.
Dia mungkin agak bergeser ke tiga, ke empat gitu.
Saya meminta maaf atas kejadian ini, kejadian yang tidak kita inginkan ini.
Gitu ya, yang menyebabkan harus diganti.
Masih ya alhamdulillah lah.
Perdana Menteri kita itu seorang yang beragama Kristen.
Gaya-gaya bahasanya ini yang banyak dianalisis.
Berkat alat ini, SMK Tamtama.
Lokasinya di situ, tapi orang juga ada yang
Di jeda pemilu kemarin.
Dan itu cukup krusial menurut gue buat Pelita Jaya. ACL.
Atau memang sudah benar-benar sulit sekali, Pak?
Ya katakanlah setara lah dengan brand-brand yang
Ternyata susah sekali ya belajar tarian.
Nah, untuk penentuan cawapres itu kami memberikan sepenuhnya hak otoritas penuh kepada calon presiden yang tentunya kami dukung.
Yang penting diperhatikan orang tua ada tiga hal: asupan minum,
Jaquari. Ini semakin memperkuat statement gue bahwa.
Untuk jadi seri salah satu seri.
Jadi kalau gue melihat mereka mungkin agak crumbling di awal, tapi nantinya juga bisa survive sih.
Tapi kan, tapi UPH ada mes ya, Bu?
Ini berbahaya, Mbak, karena mereka jujur belum memiliki pendapatan yang mapan untuk bisa membayar di pinjaman online gitu.
Di posisi 6 sampai 8 itu untuk.
Kalau dibilang status masih.
Di IBL pun diganti sama J-Rocc.
Mas Leo, memang selama goes di jalanan ini antara pesepeda non road bike dengan road bike itu.
Bandung, di mana Bandung adalah termasuk Ring of Fire dari di Indonesia gitu.
Dulu gue sempat di Pondok Arum, waktu gue di Tarsisius itu gue di Pondok Arum.
Dengan komposisi Prawira sekarang dengan pemain asingnya seperti itu.
Ya kalau dari sisi semangat dari partai-partai ya.
Pas lagi ditunjuk tiba-tiba itu, kan lu jarang main tiba-tiba ditunjuk.
Ya, apakah bupati, apakah gubernur, atau apakah wali kota, ya.
Ada daftar juara FIBA World Cup sejauh ini dari tahun 1950 sampai 2000.
Dan kita sekarang akan membahas dua match up yang cukup menarik antara Satria Muda Pertamina Jakarta yang akan berhadapan dengan Amartha Hang Tuah.
Gue harap ya ini bisa jadi apa ya?
Ketika pilpres kemudian dia harus memikirkan.
Gitu. Ini role-nya harus jelas gitu.
Ya walaupun kita juga sotoy sih kan Abbas.
Itu jadi menurut gue tuh jadi kayak semacam kartu asnya ini.
Pinjol ini juga sangat kuat, tentu kita berharap ekosistem dari jasa keuangan di Indonesia.
Kita hormati proses hukum yang ada di KPK dengan tersangka Pak Sahrul Yassin Limpo.
Berarti sekarang kalau lu masuk ke Perbanas tuh awalnya gimana, bro?
Beberapa anak-anak dari Indonesia Patriots.
Yang terjadi pada 2019 kembali terjadi. Ausirion Dholu, Julian Asri, Jakarta.
Pernah main sama Yesaya dong lu berarti?
Walaupun gue baru nonton sekali ya, tapi gue ngeliat berat lah.
Atau acara pentas seni kayak gitu.
Dia cukup cukup apa ya, siap. Harusnya mereka punya underdog mentality karena beberapa pemain kan kayak istilahnya kasarnya dibuang lah dari timnya.
Yang akan membantu para pemain bisa paling tidak memenangkan pertandingan hari Kamis esok.
Boleh, tapi nanti setelah selesai maghrib, Selesai yang di sini. Setelah.
Pemilu kita juga sekarang terlihat banyak persoalan kan gitu.
Hangat sebenarnya, agak panas.
Itu jadi orang pribumi misalkan kangguru, daging kangguru seperti buaya dan sebagainya itu kenapa?
Itu yang disuruh dampingi sama petugas, saya dipanggil hanya untuk dampingi Freddy.
Sehingga total perusahaan yang tercatat di Indonesia saat ini sampai dengan akhir 2023 berjumlah 903 perusahaan.
Terus sama guru gue dimasukin ke tim inti.
Terlalu individual ya, mungkin karena emang posisinya bukan posisi 5 ya Chen ya.
Parade Tembolak Beak menjadi bagian penting dalam rangkaian Festival Bale Langgak nih.
Ya? Kakak lu juga IPA kan si Vira tuh?
Terus satu bulan dia mungkin nambah ngajar 4 jam.
Kita masih belajar semua, Pak.
Baik yang belum kenal ataupun yang sudah kenal.
Ya cukup bagus gitu gue ngeliat.
Pak Tony, dari kategori-kategori Terminal A yang ada di Indonesia, dari catatan Direktorat Jenderal Perhubungan Darat,
Jadi harapan kami berikutnya.
Maksudnya secara pemain asing itu nggak ada yang bisa kayak Anthony Bean gitu ya.
Yuk, foto dulu yuk.
Akhirnya itu tidak juga mendukung dari program revitalisasi tersebut.
Ya, kira-kira enaknya dalam 10 hari.
Soal ini sebenarnya sudah ada pengajuan revisi Undang-Undang Pemilu di DPR.
Kecuali Coach Meldy punya role sendiri buat Esa.
Lalu bagaimana sentimen warganet terhadap debat cawapres?
Dari layanan kesehatan misalnya.
Terus dia juga dapat pemain pemain yang boleh dibilang secara sizing bagus.
Ataupun Indra Muhammad itu lebih.
Merupakan Lebaran yang ke-23 kali di penjara.
Ya, mereka yang melakukan tugas-tugas apa namanya, misalnya pemerintahan atau sesuatu yang urgency begitu.
Dan kemudian kita melangkah ke depan.
Karena gue inget banget ketika pengumuman grup.
Tapi Dewa United juga harus mempersiapkan backupnya.
Bjorka ini tidak punya kemampuan yang spesial atau khusus?
Tak disangka usahanya itu membuahkan hasil.
Januari September 2022 ya Mas ya.
Christian di sini. Selamat apa nih? Yes. Pagi, sore, siang, sore ya, malam ya. Selamat malam. Betul, betul, betul. Nih eh ini kayaknya kita udah nggak
Oke, mungkin dari siapa? Dari gua, dari lu?
Ya pemirsa, baru saja Anda menyaksikan konferensi pers yang dilakukan oleh Ketua Projo Budi Arie.
Gue sebenarnya tertarik banget sama tim.
Mengharapkan pemerintah itu punya perhatian penuh.
Ribet kalau misalnya kita nggak ada visualnya, Chen ya.
Kalau Kyrie kan tahun sebelumnya belum dapet. Iya. Iya.
Itu kan hal hal yang sulit gitu untuk diadaptasi cepat gitu.
Tapi kalau pertanyaannya kan MK mau kemudian memutuskan ini baru diperlakukan di pemilu 2024.
Yang kita bahas di Bottom 4 di episode sebelumnya.
Jadinya kayak masih ada grogi groginya dikit.
Untuk menemukan play yang secara karakter tuh mereka banget gitu.
Jadi kita menggunakan beras yang betul-betul setiap hari kita makan.
Dan sop iga ini pun siap untuk dihidangkan.
Nah, kalau Rans, kebanyakan kalau gue perhatiin itu tuh fansnya Rans aja.
Yang kita harus jaga, saudara-saudara sekalian.
Untuk memverifikasi bahwa itu benar si nasabah yang memang meminta pergantian atau pengkinian daripada password itu.
Oke, saya sapa dulu ya. Salam sehat sahabat pesepeda bebas COVID. Semangat, semangat.
Dalam artian tuh kayak udah pasti ketemu sekolahnya gitu.
Sulit sekali lah berhadapan dengan tentara yang terlibat dalam politik.
Yosua yang harusnya diambil sama Rans ya.
Dalam menggunakan anggaran negara atau menggunakan.
Apalagi pinjaman online untuk biaya melahirkan.
Cak. Terima kasih, Kak. I mean it like ever since.
Dan terjadi perdebatan tentang perjanjian Renville.
Kedua, jaga tubuh supaya tetap terhidrasi.
Betapa bergairahnya setiap Latvia bermain gitu.
Hari ini merupakan hari kedua pelaksanaan PPDB DKI Jakarta.
Dan warga sekarang sudah bisa melakukan pendaftaran akun untuk PPDB.
Di Amerika, di NBA gitu, draft.
Dan misalkan tadi Vincent bilang soal.
Kami melakukan diskusi panjang di DPP.
Tadi apalagi yang Abo sempet announce gitu.
Jadi pemain-pemain yang kemarin mengalahkan Indonesia itu sebagian juga kemarin sudah bermain waktu di Asian Games.
Minta duluan Pak berangkat, saya minta duluan berangkatnya.
Saat hendak diisolasi menjelang eksekusi.
Yang saya tahu dari orang tua saya atau saya baca dari majalah dan buku-buku.
Kalau Kyrie kan tahun sebelumnya belum dapet. Iya.
Di episode yang keberapa ini, Bo? Ke 9 berarti ya? Ayo, keberapa? 9 berarti. Ayo, keberapa, Ji? Buat yang tahun 2024 ini yang ke-9.
Bakpia Japon tak melupakan bagaimana cara mereka berjualan pada masa-masa awal membuat bakpia.
Tangerang Hawks atau siapa ya? Dengan.
Jadi Alvin butuh nafas, Joseph masuk gitu.
Terus dari situ ya udah dari timnasnya.
Kira-kira ada apa aja ya cerita di dalamnya?
Selamat sekali lagi untuk Coach Ahang.
Dan Puan Maharani yang pernah menjabat sebagai anggota DPR pada 2009.
Soalnya dia kan belum pernah di Liga Indonesia.
Untuk mobil pemadam kebakaran yang ada di dalam gang menuju lokasi ini ada sekitar 5 mobil damkar.
Di gang kecil inilah, hanya selebar seperti ini, para pelaku melakukan aksinya mencuri motor milik Maria yang rumahnya berada tepat di ujung gang ini dan juga telah tertangkap oleh CCTV.
Keunggulannya satu, karena ini adalah leverage.
Saya katakan presiden bisa dibuktikan alasan-alasan ini.
Q Carter kan sebenarnya pemain versatile kan.
Nah, terus Abraham Damar Grahita.
Beban Jakarta yang mau dijadikan kota tertutup gitu.
Terus tiba-tiba gue lanjut lagi, gue tanya, iya gue suka Paramore, emang siapa vokalisnya?
Nah, dari situ ketahuan sebenarnya penambahan side job ini memang betul nggak menambah kesehatan keuangan dan kesejahteraan keuangan Anda.
Nah, ini juga faktor yang menjadi pemicu kenapa banyak kasus-kasus ini muncul.
Ya, kalau ingat dulu.
Buat penggemar basket Kota Semarang.
Baik dasar hingga kemudian atas, juga terjadi pada level sosial yang banyak.
Mengumpulkan sampah di jalanan seperti ini.
Gue ngeliat juga mereka juga udah beberapa pemain kayak saya Arigi juga udah.
Pertama, RT RW harus dijadikan instrumen legal.
Tapi tidak mengungkapkan sisi yang lain.
Dan nanti akan turun, ya memang betul itu akan satu saat.
Untuk jeda tadi sempat mention soal jeda.
Kendatipun bukan dalam skala yang tinggi.
Umumnya, serangan panas dianggap dapat mematikan.
Pak, kita bahas mengenai aksi bagi-bagi bansos yang dilakukan langsung oleh Presiden Jokowi.
Mbak Rami, mungkin yang jadi pertanyaan dari publik.
Spesialisasi itu gitu. Walaupun ada.
Nah, kemudian ada satu customer yang lomba.
Apakah dia bisa.
IBL sih baru-baru pas semenjak di PSKD.
Anak bisa mencari gurunya, bukan mencari suster atau orang tuanya.
What we do know today is that the Optus network is not fit for purpose.
Bagaimana efek larangan ekspor gandum India ke Indonesia mengingat Indonesia adalah pengimpor gandum?
Anda sudah mengevaluasi terkait dengan operasinya LRT Jabodebek ini.
Serai, dan lainnya, membuat pengunjung terus datang kembali.
Nah, jika tidak dipersiapkan dengan baik, yang ada akan menimbulkan masalah baru seperti hutang.
Tapi yang jelas meskipun belum mateng,
Cafe Akses. Nah, apa yang dimaksudkan dengan aksesnya itu, Bapak? Itu.
Terutama itu asosiasi-asosiasi.
Karena mereka lah yang menentukan masa depan mereka.
Pembunuhan, pencurian, korupsi, penganiayaan, perkosaan.
Seperti toko penyewaan iPhone di kawasan Kelurahan Kadipaten, Kecamatan Babadan, Ponorogo.
Sesuatu yang kurang pas misalnya ketika.
Kemudian juga surat menyurat, SIM A, SIM B, semua itu harus dipentingkan sebagai salah satu parameter.
Nah, jadi ini sebagai satu gambaran.
Di kawasan yang sama, yang berbagi karakteristik ekonomi yang sama.
Serang, Tuntang, dan Lusi.
Mungkin untuk permulaan tahun ini yang mungkin gak ngikutin kan.
Kita patokannya malah 15 per 1000 ya kalau sudah di atas 25% positivity rate. Oke.
Faktor X nanti lawan FIBA Asia Cup.
Kabupaten kota masih belum melaksanakan vaksinasi tahap pertama terhadap tenaga kesehatan.
Bagaimana mereka memanfaatkan akurasi.
Bagus lah banyak fotografer yang mau.
Tapi tentunya juga melihat karakter masyarakatnya.
Aksi Afida membantu sesama ini juga mendapat dukungan penuh dari keluarga.
Yang paling banyak itu adalah komponen-komponen itu tadi.
Sebab kalau tidak dilakukan hal-hal seperti itu,
Datang nggak pengantin ini?
Haldianus juga bisa dilakukan hal yang sama oleh Yuda gitu.
Dan gue harapnya semoga nanti di Doha di Qatar.
Tapi ingat, tidak boleh lebih dari 1 jam.
Kenapa kok pemerintah masih denial?
Nah, kebetulan karena kesibukan saya yang sangat meningkat di zaman pasca pandemi.
Dengan kemudian bukan pada saat proses belajar mengajar terjadi.
Pak Haris ini kan sebagai pemilik kafe ya.
Bagian sebagian dari hidup gue hilang atau harga diri gue jatuh.
Setelah kali ya, setelah pertandingan pertama.
Banjir yang terjadi dimulai di tanggal 8 Februari yang melanda Kecamatan Karanganyar khususnya ini.
Eh, tapi gue tadi lupa nanya juga Cen kita. Lu pas lagi cedera main bola tuh apa? ACL atau apa tuh?
Padahal di game pertama ya boleh dibilang kemarin pada flop semua pemain lokalnya.
Bima Perkasa apa adanya aja tadi bermain ya. Apalagi tadi Prawira dapat offensive rebound berapa kali.
Sudah bisa dilakukan sejak H-14. Dan beberapa penjualan tiket di hari-hari sebelum Lebaran.
Buat jangka panjang dari home home ini menurut gue salah satunya advantage-nya harusnya.
Sorry, dan bahkan mereka.
Kemudian juga transport dan juga effort lainnya.
Agar peristiwa serupa tidak terulang kembali di kemudian hari.
Jadi ada support dari keluarga juga.
Namanya pertumbuhan bone mass ya istilahnya kalau ini ya.
Justru hampir sama banget gitu.
Permainan sebenarnya dia bisa nembak di luar.
Tetap dengan layanan terusan atau feedernya juga harus saling mendukung supaya masyarakat memang benar-benar nyamannya bukan hanya sampai terminal tipe A saja.
Karena kan yang pertama jelas timnya lebih banyak.
Kemudian booster juga sudah dimulai dan sebagainya.
Berarti kita juga butuh investasi yang ramah perempuan atau berperspektif gender ya.
Dan Anda bisa lihat ya, ini juga yang lain-lain.
Dava, ya sama Dava mungkin nemuin role yang pas juga.
Saya sudah perintahkan tadi Pas, Sesditjenpas, jajaran untuk mengadakan evaluasi total tentang kondisi seperti ini.
Kemarin sempat dikasih alley up tuh sama Calvin.
Karena kan memang untuk mendaftarkan ke UNESCO pasti persiapannya cukup panjang dong.
Ini menyambung dari musim lalu ya Pak.
Liburan kali ini saya nggak sendiri karena sudah janjian sama salah satu keluarga di Flora Wisata Santerra de La Ponte di Kabupaten Malang.
Untuk terus berkembang, toko ini sempat berganti nama atau rebranding pada tahun 2016.
Dianggap sebagai asing. Jadi
Di IBL musim depan ya. Di maraknya dominasi para pemain asing dan juga para pemain senior. Ya, siapakah
Nah, itu ada tim-tim, maksudnya tim-timnya tuh skalanya bukan cuma di Indonesia gitu, dan dia bisa nunjukin di skalanya yang lebih besar gitu.
Gue sih agak cukup pesimis ya melihat.

Ketika di Hang Tuah nih punya.
Afrika Selatan tuh dari siapa tuh? Dari papa, dari mama?
Jadi kalau yang saya rasakan, saya ketika jatuh gagal.
Termasuk juga di Kabupaten Solok Selatan.
Kementerian Pertanian bersama Dinas KPKP menggelar pemberian vitamin dan obat cacing gratis.
Oke, mungkin pertama tadi mengafirmasi yang sudah Mbak jelaskan bahwa di Jepang ini bukan berarti makan siangnya gratis.
Baik, masih membutuhkan waktu untuk membuka akses atau pembatasan.
Finlandia sama Jepang. Menurut gua sih.
Twitter gagal mendapatkan pekerjaan.
Gue ngomong top 5 tuh berarti sama Bima Perkasa Jogja ya.
Ini mungkin yang kerasanya kita war-nya itu kayak personal banget.
Sebenarnya dalam adat istiadatnya yang membawa tebolak beak ini harus perempuan.
Nah, Mbak, sambil nunggu polisi itu Mbak ngelakuin apa aja maksudnya untuk mendapatkan keadilan? Saya share.
Namun hal itu tidak menjamin bahwa kasus akan tetap landai.
Berarti kebijakan ekonomi dinilai cukup baik.
Soalnya gamenya kan udah beda 10 poin.
Tahun terakhir gue lagi CIF baru ronde pertama.
Kalau dari tiga top draft di IBL musim ini.
Tetap jaga kesehatan dengan mengatur pola makan dan asupan gizi yang seimbang.
Wah, itu mah pagi siang malam, pagi siang malam kayaknya main bola dah.
kenapa bakpia yang terbagi dalam produk bakpia
Itu ya artinya produk lokal kita juga.
Tapi dari offense kalau nggak ada Anthony B nih ada sesuatu yang hilang gitu.
Biasa nemenin kita waktu jam makan siang.
Pelatih apa ya namanya ya?
Ternyata bisnis ini tuh bisa dikembangkan.
Pemain mana aja, gue sok gue bantuin.
Tidak sebanding dengan kontribusi usaha tersebut kepada pendapatan negara kita gitu.
Agak stagnan aja dari segi badan juga nggak ada kurus-kurusnya sih menurut gue ya.
Dimulai dari aneka baju, perlengkapan.
Itu Jokowi makin intens tuh ketemu beberapa ketum parpol.
IBL Draft di tanggal 11 Oktober tahun 2022. Ini tag kita di tanggal 12, H+1 setelah draft.
Salah satunya melalui subsidi, sehingga ekonomi Indonesia terus bergerak.
Bahkan kalau misalnya sejelek-jeleknya Rajawali gitu.
Digunakan serta memenuhi syarat-syarat tadi.
Seragam ini juga dilengkapi dasi dan topi.
Sekarang sudah di level yang nggak boleh dianggap.
dr matthew he adalah seorang ahli endokrinologi yang berbasis di darwin
Pagi itu ada pasar di basement, ada pasar ditumpahlah di luar.
Bahkan harga jualnya pun menjadi
Kalau pulangnya sekarang, ya bisa, cuma kan ribet banget.
Dulu lah. Ya, so far ya. Yang satu-satu dulu aja. Yang satu-satu dulu ya. Dari BPJ mungkin ya. Boleh, boleh. Dari BPJ. Boleh dari BPJ. Ya. Dari
Loh.
Sejumlah proyek strategis nasional juga terus dilanjutkan.
Terus ini kalau gue lihat rambutnya kayaknya lagi mau mirip-miripin Armando nih kayaknya nih.
Banjir yang terjadi di Demak ini menyimpan persoalan yang lebih kompleks.
Karena ini bantuannya dari presiden.
Menambal Fadlan, menambal Pringgo, menambal Patrick gitu.
Serikat meminta bantuan menyusul serangan pemberontak Houthi terhadap kapal komersial yang melakukan.
Dan itu yang sangat membantu keberadaan terminal tipe A yang memang dia digunakan oleh layanan bis akap itu tetap masih tumbuh.
Kalau klub-klub itu kan memang klub yang di IBL. Ya.
Maka saya melihat grup ini sangat penting ya untuk
Karena kan kita untuk kostum itu bisa dipakai untuk mulai anak remaja sampai dewasa.
Cuma yang sekarang ada di otak gue tuh cuma satu nama doang sih.
Ya gue gak terlalu berekspektasi sangat tinggi sih ke Jamar.
Jadi kalau misalnya lawan tim-tim yang sorry to say maksudnya levelnya di bawah PJ, ya perannya nggak akan kelihatan.
Iya bener, kecuali emang lu punya nama.
Jangan sampai karena dia tahu teman temannya bisa scoring.
Di rumah yang berada di Jalan Wahid Hasyim ini tinggal pembuat bakpia generasi kedua dan ketiga.
Eh, kayaknya gue pernah lihat lu ini deh.
People have to go away from their work, their children have to be looked after.
Salah satu filosofi yang terkandung dalam tradisi ini adalah
Kan sebelumnya sudah di Jakarta saya, cuma kan gara-gara Covid kan.
Semoga kita bisa membantu kalian semua. Betul, betul.
Sayangnya ABL nggak ada tim Indo ya.
Kalau di Indonesia ini kan suka kirim-kirim hampers ya atau bingkisan begitu kalau lagi bulan puasa atau mau.
Jadi artinya strategi yang digunakan kenapa kalau belakangan itu muncul soal jargon, soal gimmick gitu.
Nah, dengan misalnya kita ada threshold fraksi ini.
Itu saat mereka kalah overtime dari Tangerang Hawks.
Makanya ya not buat gue untuk Jamars ya tinggal akurasi aja sih.
Dan kemudian juga menyediakan oksigen concentrator.
Tidak dimasukkan itu? Wah, mungkin untuk lain kali. Kenapa ya? Ya, mungkin lain kali boleh. Mungkin untuk lain kali. Atau Mas Hani, ini Saya tanya ke yang lain.
Pemain Indonesia Iya. Iya, itu seangkatan kita loh, bro. 97.
Bisa berkembang di tempat-tempat lain.
Koordinasi dengan Mercy Jakarta juga terus kita lakukan dan mari kita doakan agar mereka selamat dan diberi perlindungan Allah Subhanahu wa.
Pastinya penting banget sih buat Indo karena.
Dikit jadi emang ngambilnya. Oke.
Antara perbankan ya, lembaga penyedia sistem dan teknologinya dengan nasabah.
Betul, betul. Bapak memang Pak Suhan Halim adalah pakar Feng Shui, tapi itu nanti urusan nanti.
Betul, itu juga punyanya Persita ya. Jadi barang.
Itu kan tadi yang Kang Saan sampaikan.
Ini nggak bisa dianggap main-main karena taruhannya jelas ya, nyawa.
Untuk itu kita berharap bahwa luka lama Orde Baru tidak lagi diulangi.
Sehingga tadi Anda katakan ini bencana yang hampir bisa dibilang setiap tahun terjadi.
Karena dari ruang diskusi ini diharapkan semua hal-hal yang relevan itu dibicarakan.
Setelah melalui proses pendinginan, baru masuk tahap finishing berupa pengecatan keramik.
Ini kalau Bima Perkasa tuh kadang mengagetkan kalau dia menang soalnya.
Dan itu adalah hak daripada tersangka untuk bisa mendapatkan.
Abraham juga udah help side, weak side-nya.
Bisa koreksi juga cuman.
Belum lagi yang tadi saya katakan yang anggaran yang ada di BPBD.
Bagaimana nih Mbak untuk melihat hal ini, Mbak?
Jadi kayak mungkin perlu waktu untuk khususnya ya asingnya dari Prawira.
Sehingga nantinya pada akhirnya akan bisa tercapai 27 trainset berjalan setiap hari.
Dalam latihan ini, pemilik anjing German Shepherd mendapat berbagai materi pelatihan untuk satwa peliharaannya.
Tarian ini juga menjadi simbol dua keluarga telah bersatu.
Mungkin commuting, kita ternyata.
Sebelumnya, ia bekerja di Bakpia 75, tetapi ia berinisiatif mengajari tetangga-tetangganya di Kampung Sanggrahan untuk membuat bakpia sejak 19.
Juga bisa dihabiskan dengan mencari makanan di kawasan pecinan.
Yang sangat berpengaruh sih dari.
Tanggal 14 Januari mereka udah setor.
Ada 2,56 juta wisatawan datang di Qatar.
Bu, untuk ini kan selama digelar 2 hari, 27 kemarin, hari Kamis dan hari ini.
Dah sekolah si dengan toak de lalu.
Pak Sondar adalah orang yang punya jasa besar.
Pasar Mayestik yang telah berdiri sejak tahun 1950-an.
Kalau itu bisa dilakukan, kita optimis bisa menang.
Ego itu kita buat menjadi ego kolektif dia.
Sebagai penutup, apakah nanti kita akan menyaksikan Fauzi di Instagram Brandon Jawato lagi?
Apakah jadi manifest penumpang itu masuk dalam data pemerintah.
Ribuan warga Australia diperkirakan akan melewati bandara-bandara Australia.
Itu yang kemudian nanti akan jadi perhatian kita di pertimbangan hakim dalam konteks rasio decidendi hakim.
Tapi tetap nih ada beberapa pemain tadi yang
Kali aja, terus malah berakhir di dalam lemari gitu aja, malah jadi penuh lemarinya. Mendingan sih.
Artinya bencana ini terjadi akibat krisis lingkungan yang sudah terakumulasi dari tahun ke tahun.
Beberapa scrimmage dia konsisten buat ngebantu si Ransnya.
Tuh, ini sambal doernya udah bikin ngiler banget.
Apakah ini berarti juga termasuk dalam mempersiapkan anak ya Mbak, terutama buat pasangan muda.
Bangunan ini berlebihan apa enggak.
Kalau kemudian sebagian dana itu sudah digunakan selama masa kampanye pemilu ini ya.
Menurut saya adalah tidak berkualitasnya yang dihasilkan dari output praktek pemilu itu.
Untuk membimbing para terpidana mati.
Kalau kita bisa lebih disiplin pakai masker, jaga jarak, mobilitas dibatas, pasti lebih cepat.
Kalau gue sih sebenarnya eh
Kebetulan malam minggu juga kan.
Tembakan Oki di kuarter 4-nya nggak masuk-masuk.
Coach yang diganti sih karena mereka akan.
Saya masih milenial dan Gen Z.
One day nanti juga kita bisa main di Sumatera.
Yang sama Hang Tuah lawan Satya Wacana tuh Hang Tuah menang berapa ya?
Sama juga kayak Euroleague ini banyak juga kayak Fenerbahce timnya ada.
Dan juga NBL di daerah-daerah gitu.
Itu ada ilmu yang diatur atau ilmu yang dibukukan.
Kan juga lagi ngejalanin apa namanya liga ini kan. Jadi ya mereka perlu perlu apa ya? Perlu lebih
Kalau buat saya tugas berat itu biasa.
Oh, di mana kota apa Johannesburg situ atau gimana?
Nah, netizen ikut share, itu akhirnya ikut menyebarkan data-data pribadi.
Negara itu mengatakan, ya karena ini kan terkait dengan cadangan beras negara.
Yang Freddy Lace, terus Tyler Lamb juga ada di situ. Jadi lumayan apa ya, lumayan superior juga.
Heeh. Tapi kalau lu lihat dari materi pemainnya Prawira gimana?
Tapi ya kalau gue ngeliat secara mereka ada coach baru sekarang juga kan.
Masih kurang cukup ya untuk menambal.
Padahal sudah kita ketahui bahwa MK punya kewajiban untuk mengembalikan hal-hal yang sifatnya open legal policy kepada pembentuk undang-undang.
Kalau hujan banjir aja di situ. Banjir. Ah, iya. Iya itu Pak.
Nah, kenapa kita menggunakan Moderna di sini?
Tadi juga saya sudah sempat menanyakan kepada beberapa orang tua yang juga ada yang berdatangan langsung ke kantor Dinas Pendidikan.
Hingga 13 Agustus 2021, Kementerian Kesehatan mencatat angka kematian COVID-19 di tanah air mencapai
Masih ada perbedaan pendapat di internal pemerintah tentang itu.
Akibatnya air laut bertambah tinggi.
Teman-teman semua juga nonton gamenya.
Gue harap dia nggak nyaman berada dalam cara dia bermain sekarang.
Dengan mengalami penurunan sebanyak 5 kali dan kenaikan sebanyak 7 kali.
Memang Ramon terlihat yang cukup potensial ya.
Jadi ini adalah pipa yang membawa air dari CDC Cilincing untuk ke reservoir komunal Marunda.
Nembak 3 pointnya jadi lebih banyak.
Wah, itu rayuan gombal kalau saya bilang. 80 ke atas. Loh,
Padahal rata-rata sekitar 2, ada 1 triliun ya, yang nggak bisa.
Terutama karena tagihan listrik ya ini sangat mungkin bertambah.
Apa tim yang belum kita sebutin dari tadi nih? Ya.
Jadi titik-titik mana.
Kebetulan waktu itu Pak Menteri memberi kita akses untuk mengadakan kegiatan itu di Kemendikbud.
Nah, masalahnya tuh beragam gitu loh kan.
temannya, yaitu mendownload data.
Kemarin udah ya, berarti kan memperjuang sama-sama PBB nih.
Vanessa lagi keluar kan, nggak tahu ya.
Rata-rata fresh graduate itu skornya kira-kira di berapa, Mas Huda?
Ya gue bisa lihat Otto nih akan jadi pemain yang juga punya peran yang akan sulit digantikan lah.
Yang seharusnya bisa mencapai cita cita mereka.
Nah, untungnya di Jawa ya, di Jawa itu ada jalan tol.
Jadi kemasan ekonomi supaya ini terjangkau.
Dia bisa ngebangun.
Ke depannya itu bagaimana supaya kemudian masyarakat tidak kekurangan, Pak?
Nggak daftar tapi datang juga gitu.
Mungkin kalau itu mungkin perlu kompetisi khusus lah gitu. Gitu.
Kayak nyuci baju, beli makan, gitu. Ke sekolah naik sepeda.
Memang banyak kali daerah situ orang tuh.
Nggak boleh main. Tapi we'll see.
Nggak terlalu besar juga, tapi Tiro pasti masuk gitu.
Feeling gue Kamis ini dia gak akan diturunin.
Yang agak belum bisa memaksimalkan untuk penyediaan angkutan umum gitu.
Sebetulnya yang dikunci MK itu kan.
Gerakan contoh langkah tegap, kakinya harus tinggi.
Di Stasiun Gambir adalah pioneer gitu.
Bang Rizal, di mata sejarawan, apa sih sebetulnya fakta-fakta menarik soal Stasiun Gambir yang mungkin Bang Rizal bisa bagikan kepada kita?
Ya. Jadi bantuan datang dimasak untuk makan bersama.
Tapi dari pemerintah sendiri tidak ada dana khusus atau seperti apa?
Motor ataupun melamar pekerjaan, ini semuanya akan dicek begitu ya, skor finansial saya apakah sehat atau tidak, seperti itu ya, Mas Huda?
Kami ingin saling berdiskusi.
Jadi di satu sisi ingin menaikkan yang selama ini juga tidak terbukti efektivitasnya, kemudian dapilnya besar-besar.
Jadi teman-teman yang lagi dengerin nih.
Diambil gitu karena memang secara shot clock masih banyak. Satu sisinya lain pun Prawira juga lagi.
Akuatik itu nanti akan bermasalah.
Tapi ini menurutku Eli Foster ini salah satu big man yang cukup pinter.
Tidak ada istilah road bike dan non road bike.
Bagaimana lebih memaksimalkan daya serang ya.
Kesannya kok kita kok adem-adem baik gitu ya.
Nah, kalau di Euroleague nih kita bisa mencontoh lebih apa ya, lebih enak lah.
Nah, berikutnya akan kami sajikan yaitu rangkuman mengenai diabetes.
Tapi itu membuat orang langsung bek gitu loh.
Kasih sudah berbincang malam hari ini bersama kami.
Ternyata bukan Wenda atau siapa yang mimpin, ternyata dia yang mimpin.
Dan perlu diingat juga mereka sekarang punya coach baru.
Jadi jangan sampai kehabisan ya.
Sebenarnya mengembangkan pemain yang udah ada nih.
Saya yang bikin capek nih 2 minggu terakhir, karena saya mesti balesin WhatsApp itu sampai 500 sampai 700 sampai malam.
Sama coach dari Australia.
Kemudian ada juga di Garut ya.
Di City, ada restorannya Ratna di apa namanya, Cheltenham dan sebagainya. Di tempat lain, iya, iya. Jadi ya itu memberi
Karena misalnya kita kebingungan kan bisa tanya-tanya ya kan.
Karena dengan sekarang baik perempuan dan juga laki-laki.
Hai semuanya, Weekend Getaways kali ini saya akan mengajak kamu semua bersama dengan bestie-bestie.
Ada banyak kegiatan yang menarik bisa diikuti mahasiswa dimulai dari kegiatan Vote on Location hingga talk show The Political Show yang akan menghadirkan pembicara tokoh terkenal nasional.
Adanya Omikron. Terus waktu itu jadwal kita selesai.
Prom, tapi gue liat di highlightnya Rocky, lu mainnya posisi berapa? 4 ya atau 3 ya lu mainnya? Yang
Akan ada tambahan adjustment.
Menurut gue tuh tadi tuh underdog mentality mereka.
Tapi semenjak dia ikut Augi.
Di UPH kan ya.
Dari lapis-lapis di atas.
FIBA Asia ya. FIBA juga. Iya, iya. Berasa cepet karena ya tadi lu bilang ada jeda itu sih. Iya. Jadinya kayaknya kita ngikutin.
Tapi saya melihat perkembangan pemilu dari periode ke periode.
Apa nih? Apa dulu?
Nah, dari sinilah kemudian ya setelah hasil dari komite ini, orang tua itu akan diberitahu setiap bulan.
Botol-botol berbahan kaca dicacah dengan menggunakan mesin penghancur kaca.
Juga ikut berperan untuk seharusnya bisa mencegah ya.
Nyangkut pautnya ke yang tadi lu sempet singgung juga.
Yang bergerak, yang akan selalu menghasilkan buat saya. Kini sebanyak 400 baju beragam jenis, warna dan
Tekstur mie yang kenyal dengan kuah kental gurih dalam semangkuk mie klepot ini benar-benar juara di lidah saya.
Gue berarti dikelilingi oleh fotografer handal nih.
Oke, ada dua fokus yang mungkin dianggap terlihat mencurigakan ya, Prof.
Oke, kita langsung sambut aja Pak Junas Miradiansyah. Selamat malam, Pak Junas.
Sebagai kepala daerah dan juga anggota DPD.
Di pesisir mungkin yang akan paling terdampak.
Produknya telah beberapa kali dibawa ke sejumlah negara di Eropa dan Australia.
Lu nggak boleh main lima. Lu nggak boleh main lima lagi. Oke.
Yaitu kesehatan perempuan itu memang bisa bermacam-macam.
Udah gak main 7. 3, 4, 6 doang. 7 second. Oh, oke. Berarti yang di Indo, yang di Jakarta tanggalnya berapa? Belasan
Dan kalau ditanya, kita sudah lama membahasnya kemarin.
Nggak ada Ricky Rubio tuh cukup berat loh menurut gue ya.
Kalau SM dengan size-nya.
Berarti ini hitungannya season kedua kan? Season pertama yang kemarin setelah.
Maaf sekali karena waktu kita sangat terbatas.
Mereka investasi bodong, ini dua hal yang berbeda.
Apalagi kalau mereka sudah punya menggunakan platform-platform digital ya.
Saran dari dua fotografer handal ya.
Jadi aku tanya, aku konsultasi.
Dan juga ada teorinya bagaimana mengotomatisasi trading system yang kita punya.
Mas Gibran itu kan PDI Perjuangan.
Kita hormati proses hukum itu, kita ikuti prosesnya.
Kalau lu liat center sama Firman oke lah.
Ya, tadi Pak Teni sudah mengatakan ada sejumlah terminal tipe A yang sudah dilakukan revitalisasi.
Tapi tetap aja dinamika di dalam WhatsApp group itu sangat.
Masih cukup oke tracknya.
Ketertinggalan poin yang cukup jauh gitu.
Gimmick itu perlu sebuah strategi, inovasi, kreativitas, dan kecerdasan.
Banget lah, pokoknya panutan gue lah. Mungkin teman-teman udah pada tahu lah kayak Dochi Pee Wee Gaskin.
Semoga aja mereka masih, bukan masih ya, bisa compete di musim depan.
Dari 35 sekolah yang ada di kota Sibolga, hanya 3 sekolah yang memiliki ekstrakurikuler tari.
Apa yang saya lihat di metaverse?
Menurut saya anggota dan masyarakat sendiri tingkat kompleksitasnya.
Karena memang mungkin dia bisa meluangkan waktu secara pasti setiap hari Sabtu dan hari Minggu.
Hal-hal seperti ini tuh harus kita agak redam.
Cak, tapi lu gak mau nyoba main di.
Karena emang terlalu malam dan kemarin katanya sih alasannya takut keselamatan dan keamanan.
Rans juga dua game pertama nggak pakai asing. Iya, ada.
Cuma Jason ini punya mid range yang orang lain gak punya menurut gue. Gitu.
Atasan bisa punya kuasa yang begitu luar biasa ke bawahan dan bawahan tidak kuasa menolak.
yang cukup bagus bagi pasar saham global.
Ya, ini kan jedanya pendek-pendek gitu.
Ini. Karena larinya nanti bukan hanya perangnya di Israel dan di Palestina, tetapi kalau meluas.
Nah, sehingga secara alamiah partai-partai ini akan terseleksi gitu ya.
Satu ya nyawa tadi dengan pelan.
Karena lokalnya kadang bagus.
Ini gue melihat Rans ini punya chance di playoff.
Sebenarnya udah kelihatan nih kayaknya emang kalau.
Kalau Anda mendapatkan teori yang benar dan mentor yang tepat.
Salah satu dampak utamanya, pendengar, adalah telepon rumah yang tidak dapat menghubungi.
Buat basket Indonesia sendiri jadi lebih baik sih.
Dan hal ini 7 turnover gitu yang bisa dibilang cukup membunuh Prawira di babak overtime tadi gitu.
Jadi mereka juga nggak bakalan nawarin saya.
Banyak sekali tempat-tempat wisata yang harus tutup ataupun usaha-usaha yang terkait dengan wisata itu tutup.
Nah, nanti kalau misalnya ya amit-amit ya, jangan.
Artinya Bapak sudah menyiapkan roadmapnya sebelum gelombang itu datang.
Kenapa harus federasi? Karena ini
Adalah Dini Arianti, warga Pakis 2 Surabaya yang menggeluti produksi fashion kucing sejak 7 tahun terakhir.
Kita tahu ya, mungkin Rajawali punya spirit seperti West Bandit di tahun pertamanya.
Kasar seperti itu. Begitu mengalami kebangkrutan, dampak lainnya apa? Tenaga kerja. Tenaga kerja yang
Ke warga, tiap warga jam 5 ke atas udah sepi.
Lebih calm. Lebih matang sebagai pemain ya.
Ya, jadi sebenarnya prinsipnya gampang, mudah sekali ya. Yang pertama, karena memang ada osteoporosis itu dipengaruhi oleh tiga, jadi faktor genetis, kemudian aktivitas fisik dan nutrisi. Nah, kita kalau rehabilitasi
Kakinya keinjek sama Reza. Jadinya mau nggak mau secara opsi jadinya lebih sedikit gitu.
Sekolah diwajibkan memiliki atau ya memiliki dapur tersendiri.
Lu kalau misalnya nungguin lulus cukup lama juga sih 4 tahun ya.
Tapi secara pengalaman dan kedalaman squad nih.
Dan di 2024 sudah kami rencanakan ada 10 lokus yang akan kita revitalisasi juga.
Nah, pinjol, ini pinjaman online juga sering menjadi pelarian orang yang gagal bayar tagihan di platform lainnya.
Salah satu gamenya kemarin lawan Rans PIK.
Tidak lepas dari praktik dinasti politik.
Nah, kalau lu udah ada ini belum?
Nggak populer ya. Soalnya gue lihat ada beberapa.
Ya, kita sangat mematuhi banget apa yang udah dianjurin sama pemerintah.
Series masih lama gitu. Jadi.
Malah makin mateng gitu ya semuanya.
Ada strata gitu dalam konsumsi bagian-bagian tubuh hewan yang disembelih ya.
Harusnya sih masing masing pemain PJ juga udah paham.
Di Medan, jadi mereka harus ngumpulin istilahnya masa dan fanbase yang banyak biar.
Karena memang dia udah bermain di B3 League gitu di Jepang.
Akhirnya gue diskusi sama bokap nyokap.
Nuke Trisaputra yang fit.
Berarti dari SMP tuh udah jiwa-jiwa ininya sudah muncul ya, Prof ya? Udah jadi politikus.
Jadi ayo kita semua bergerak menggunakan layanan transportasi atau angkutan umum massal ya.
Yang capai target ya mungkin yang nomor 1, nomor 2, nomor 3.
Iya, persoalan soal kalau dari sisi apa ya pembahasan.
Ketika dilakukan penguploadan begitu, ketika diunggah pada masa pra pendaftaran, yaitu mulai dari 24 Mei sampai 4 Juni kemarin ini sudah dilakukan.
Paling banyak pernah nyimpan berapa di gudang, di rumah pembekuan?
Berdasarkan data dari website covid19.go.id,
Terus lu inget gak ya Aldi Izatur itu.
Kebutuhan industri terhadap gandum tahun 2021 mencapai 8,93 juta metrik ton.
Pada periode tersebut atau sekitar 2045 mendatang, Bappenas memprediksikan penduduk usia produktif di Indonesia.
Untuk lebih memahami masalah yang berkembang ini.
Namanya dinasti itu menjadi benalu dalam alam demokrasi.
Sederet tradisi dalam pernikahan adat pesisir Sibolga menjadi ciri bagaimana masyarakat pesisir di kota Sibolga mempertahankan adat istiadat.
Lantas dengan tarif seperti ini, apakah masih banyak calon penumpang?
Ada 50.000 jumlah tenaga kerja.
CNN Indonesia yang bekerja sama dengan Departemen Hubungan Internasional Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Indonesia ini.
Bukan pemain yang tiba-tiba tahun lalu baru.
Yang masih buat nggak nunjang fotografer kalau menurut gue ya.
Dari Yunani atau Rusia gitu-gitu. Baik, ya. Mereka tidak terlalu superior dan gue melihat sekarang mereka ingin membangun.
Biaya untuk orang tua, support orang tua, terus buat anak sekolah, buat kontrakan.
Kemudian pariwisata ini akan datang sendiri dalam bonus.
Yang tidak laku di negara asalnya misalnya.
Eh, Rans Rans ini ya.
RKUHP menegaskan, jika draft RKUHP tak diperbaiki, bukan tak mungkin gelombang penolakan seperti
Tapi semenjak dia ikut Augi.
Kalau Mario gue udah kenal. Gue baru pertama kali ketemu.
Filipina tanggal 5 September. Jadi.
Ada itu lebih ke.
Tapi kalau angkutan umum itu bisa memangkas sampai 50%.
Mereka menyebut tradisi makan bersama ini begibung.
Jadi itu yang menjadi keunggulan revitalisasi sehingga nanti ada peningkatan pelayanan yang memang nyata sebelum dan sesudah revitalisasi.
Cuma agak bisa di silent sama Goodman sebenarnya.
Yeskiel nih di awal musim mungkin gue nggak.
Pastinya bakalan seru dan mati-matian.

Di mana di situ ada nama, tanggal lahir, dan nama orang tua, dan lain-lain.
Apa ada evaluasi sendiri, Bu, yang dilakukan oleh Pemkab?
Mungkin ini bisa direnovasi kayak dari sarananya lebih diperbaiki lagi aja.
Papa berarti cuma ngelatih kamu sama si Kak Safira atau gimana?
Tapi Itali overall dengan pemain lokal.
Ini kemudian bisa masuk baik itu melalui penyelidikan dan kemudian bisa habis itu ke penyidikan ya.
Menurut gue PJ gak kehilangan pelurunya nih.
Tapi secara historical SM kan udah punya apa namanya?
Ya gue tahu secara non teknis ini banyak pemain Prawira banyak yang nggak fit.
Kali? Dari Abu atau dari Uji dulu? Betul Ji, gue dulu aja Ji ya. Iya, iya. Ya kalau dari gua sebenarnya kalau tadi
Terus kemudian kita bisa mengecek ID score kita berapa gitu.
Wah, itu pusing juga tuh untuk milihnya siapa ya.
Kayaknya bakalan aku ambil secepat mungkin sih.
Yang sejak tahun 2000 mendekam di Lapas Cipinang.
Untuk meningkatkan performa portofolio dalam laporan keuangannya.
Siapa pun yang bisa menang di game 1.
Iya, lebih Tangerang Hawks juga. Apalagi Tangerang Hawks lebih enaknya kan mereka ada Persita ya.
Mungkin persentase kemenangan Rans di atas.
Ini by the way, ini sebelum kita bahas ininya.
Langsung tanding di kualifikasi gitu kan.
Itu kalau gue bilang sih kayak.
Karena ada sesuatu hal yang dia tidak bisa make it, commit.
CCTV juga merekam aksi seorang pencuri saat menggondol sepeda motor.
Karena kebaya ini semakin banyak yang memakai, semakin besar gaungnya.
Nggak terlalu nyaman sih menurutnya.
Nah, yang itu yang kemudian menyebabkan ya produksinya akhirnya melambat gitu loh.
Petani pun bisa dipastikan mampu meraup.
Ketika sampai di Yogyakarta, Mbah Sun menuju ke daerah Taman Sari karena melihat potensi ekonominya yang menjanjikan.
Lalu juga ada Brizuela dan juga Jose Para juga yang kemarin main di FIBA World Cup.
Tanggal 13 ya, 13 Januari. Minggu depan, betul, 13 Januari. Sekarang kita tag di tanggal 4 Januari. Yes. Tentunya kita akan tag 3 episode.
Mungkin karena Pacific kehilangan beberapa center-center pentingnya Jadi jauh banget.
Jadi kalau filter bubble itu adalah teknologi itu melihat apa yang dilihat Mbak Stefani misalnya di dalam gadgetnya.
Hari. Berarti memang nggak ada sakit riwayat sesak nafas.
Maka untuk mempertahankan keuangan tetap sehat ke depannya menjadi lebih menarik.
Bisa jadi game game yang seru nantinya sih.
Jadi ada pengunjung wisata.
Sehari menjadi pengusaha warung nasi khas Sunda.
Kita bakal ada kuis-kuis lagi ya Chen ya.
Komunitas Five Overs Legion tersebar di 61 negara dan berpusat di Amerika.
Cukup sampai lah ke teman-teman Borneo.
Ya masih muda juga sih gitu. Masih muda juga.
Kalau memang suami istri ini pada saat setelah menikah belum dikaruniai anak,
Persendian kita untuk kemudian bisa terus melumasi otot otot tulang kita itu.
Jadinya agak sedikit kaget juga gue pas lagi sama Hang Tuah memutuskan untuk mengganti Q Cotton dengan pemain yang baru ini gitu.
Maksudnya ke depannya ya terus harus compete lah.
Nah, sekarang dia belum punya nih pengalaman di tim yang bisa dibilang.
Tentunya pasti akomodasi dari tim-tim bakal naik juga nih.
Mendapatkan pressure yang luar biasa gitu ya.
Tentang batas usia capres-cawapres di bawah 40 tahun.
Di atas aspal jalan raya.
Nanti siapa yang akan memenangkan game hari Sabtu.
Apalagi kalau lihat periode BCL ini ya kayaknya mereka sudah melihat bahwa Justin Brownlee ini.
Untuk animasi harus punya skill animasi.
Apakah ada pemerintah daerah yang tidak jujur, kemudian tidak mengencarkan testing, Pak, di lapangan?
Salah satu yang strategi kita lakukan adalah kita akan melakukan biosecurity.
Nah, ini kan tidak baik ya, harusnya Nasdem melakukan langkah hukum yang jauh lebih jernih dan tepat untuk itu. Oke.
Nanti kalaupun terjadi sesuatu, kita main terpusat.
Sudah datang pengantin laki-laki kita ini ya.
Betul. Jadi kalau memang dipersiapkannya sebelum menikah, maka kita ada tambahan sekitar 1-2 tahun tuh. Ya.
Imbas hasil surat utang AS tenor 10 tahun meningkat ke level 3,5.
Kita mengetahui fixed cost-nya atau modal awal yang memang harus dikeluarkan.
Memenangkan perannya dengan sangat baik menurut gue gitu.
Tapi harus ada evaluasi seberapa jauh mereka memahami ya.
Berhak untuk mengecek kira-kira ini plafonnya berapa.
Persoalan-persoalan di industri tekstil ini.
Oke, terus cerita lu masuk PSKD gimana nih? Kan salah satu SMA terbaik juga nih masalah basket nih di Jakarta nih.
Artinya apa? Artinya adalah ya semakin ke sini ternyata yang muda ini yang semakin berhutang gitu kan.
Kak Meldy kan tuh udah kelihatan banget ya. Kalau dari Satya Wacana dulu tuh.
Sandi kayak sampai kesel sendiri juga sih Sandi ya.
Semoga tadi yang gue bilang faktor X itu bisa meledak.
Bapaknya Vanessa kan juga pelatih juga kan.
Dan saya mungkin meminjam kata-kata Pak Joko tadi, sebenarnya kegiatan-kegiatan di luar naik dan turunnya penumpang.
Melaju lebih jauh gitu. Makanya dengan.
Kalau belum pasti tinggal dikat aja langsung.
Di scrimmage, he looks pretty.
Yang buat pemain-pemain lokalnya, apalagi pemain muda kayak Althof, terus Edo, terus kayak Kiang Lim.
Yaitu tim Barcelona juga.
Karena masih dalam masa pandemi, orang tua juga harus memperhatikan protokol kesehatan.
Jumlah korban meninggal dunia juga mulai dari 4 orang hingga belasan orang.
Baru datang dan ya so-so juga kalau gue lihat gak terlalu spesial. Jadi gue berharap kepada Dava atau Aven sih untuk bisa bantu Pasifik dan kedua pemain asing tadi untuk mencuri kemenangan. Iya.
Terus lo akhirnya belajar syuting syuting sendiri tuh dari mana lo belajarnya, bro?
Di 5 tahun 6 tahun terakhir ini bahkan Real Madrid gitu ya.
Baiklah kalau begitu, waktunya untuk mencari camilan sekaligus buah tangan.
Yang kedua juga pemain kita sepertinya seperti yang saya bilang tadi tidak terlalu siap menghadapi lawan karakter mainnya seperti Eropa Timur.
Baru bisa kita akan revitalisasi.
Dan di dalam acara itulah mungkin kita bisa menggunakan kesempatan untuk
Karena suara Anda terputus-putus.
Ya apalagi yang di gor gor kan tuh.
Tangan tuh biasanya ya. Gitu.
Menarik itu dua. Satu lagi gue yang.
Selalu konsisten di tiga quarter itu dan.
Dan rasanya cocok banget, mantap banget, enak banget, gurih.
Tapi kayaknya tidak sespesial Prawira dan juga PJ musim ini gitu.
Kalau nggak salah. Belasan, belasan. Belasan. Hmm, belasan. Belasan, oke. Oke, ya we'll see sih karena eh apa namanya si Prawira sama Pelita Jaya
Dan saling apa ya, perselisihannya cukup tinggi dengan sebanyak pilihan-pilihan itu. Orang menjadi bingung, intinya itu.
Tapi dia tetap bisa poin gitu, Cen.
Dan tidak menunjukkan pemihakan pada satu kelompok.
Dan sudah tenang mungkin awal-awal ya. Iya, awal-awal ya. Kan.
Cuma Eric Gosal istilahnya yang masih.
Masa depan Indonesia juga masih punya harapan gitu.
Ini emang lu berarti dasarnya emang.
Seperti mengendalikan pesawat dari kokpitnya langsung.
Dua musim pertama mereka musim lalu karena.
Waktu itu sebenarnya yang menjadikan unggulan apa?
Salah satu starter gue, point guardnya atau siapa gitu, atau shooting guardnya, itu udah foul 3 di kuarter pertama di game itu.
Apakah ini juga salah satu keterlibatan penguasa yang sebenarnya perlu dikhawatirkan atau enggak gitu, Prof?
Kami dari Projo menyimpulkan bahwa calon yang dimaksud adalah Bapak Prabowo.
Soalnya kan kalau kita lihat di off season yang kemarin-kemarin itu.
Karena infeksi dapat disebabkan oleh virus yang berada di udara. Arman Helmi, Galuh Prestasi.
Tapi perlu diingat loh, di pertemuan pertama itu.
Tetapi digilir kita mengunjungi restoran-restoran Indonesia yang berada di Melbourne.
Stasiun Dukuh Atas menjadi stasiun yang paling ramai digunakan oleh warga masyarakat.
Tetapi itu baju mempunyai feeling terhadap tekstur bahannya, jatuhnya, beratnya, shape di orangnya bagaimana.
Seperti tidak ada kegiatan lain yang nyata di masyarakat.
Baik, ya betul sekali Pak Suko, karena nyawa itu tidak bisa dibayar oleh sebuah pesta demokrasi, sepakat begitu ya.
Ya masih punya identitas juara gitu. Kalau ini kan Yugoslavia kan udah pecah ya.
Mingguan lagi. Mm-mm. Lalu kita juga akan bahas tim yang menurut kita menarik untuk ditonton musim depan.
Jadi hari ini kita akan bahas tentang.
Kalau over kapasitas harus penambahan personil.
Kecuali pemilu 55 dan pemilu 19.
Membolehkan juga sebagian besar orang-orang untuk melakukan pekerjaannya dari rumah.
Gunakan time frame yang besar untuk melihat arah harga.
Harusnya sih ya peringkat dua dapet lah.
Tapi kalau ini tidak ada kolomnya, tentunya bukan kerusakan sedang.
Petugas di atas langsung bisa mendeteksi dan segera mengambil langkah-langkah.
Indonesia merupakan negara dengan jumlah perokok terbanyak ketiga di dunia.
Tapi sayang memang ketertinggalan cukup jauh nih.
Nah terus habis gitu, karena ini maksudku kan aku mau lama ya sama dia kan.
Oke, baik. Terima kasih Mas Arza ya.
Sempat mengalami gangguan server kemarin.
Di FIBA World Cup dari tanggal 25 sampai tanggal 3.
Yang akan berhadapan di hari Sabtu.
Terutama Borneo yang ada kedatangan Akeem Scott.
Bahwa syarat untuk menjadi calon presiden atau wakil presiden itu.
Pelita Jaya memang agak sedikit di atas angin ya.
Perawatan dilakukan di rumah kurang lebih 16 hari, dari 22 Juni hingga 8 Juli 2020.
Menguntungkan juga nih. Tapi seperti apa? Mari kita bahas dalam segmen Demi Cuan.
Pada alamat indonesian.program.
Ini sangat sangat mengganggu perekonomiannya.
Tidak untuk bisa diintervensi oleh siapa pun.
Artinya dia punya perencanaan yang matang, bukan hanya karena ini sudah diberlakukan dari 100 tahunan yang lalu.
Masa jabatan presiden dikatakan 5 tahun.
Yang kedua, problem Indonesia ada di tentunya di lini depan.
Sebenarnya bersama Barcelona walaupun.
SAC Broncos itu yang notabene-nya adalah juara Liga Mongolia.
KBS Borneo Diulang lagi sama dia.
Mulai mau mencapai puncaknya.
50. Salah satunya dari Abraham juga.
Jika sudah tercampur rata, adonan tersebut kemudian dikukus hingga matang.
Enggak dong, kalau gue ya kebantu sama media.
Untuk berangkat ataupun datang dalam pengoperasian LRT Jabodebek ini.
Sampai ketemu lagi di podcast Gen Z tergencet berikutnya.
Boleh. Boleh kan? Itu berapa lama tuh?
Maksudnya sebenarnya udah ada venue-nya, cuman mereka baru akan bertanding gitu.
Yang melihat tim kesayangannya yang tidak pernah kalah selama 23 tahun bertanding di kandang sendiri.
Fotografer tuh sebenarnya kalau dibilang profesi.
Lebarnya lebih luas gitu kan.
Satu, pembubaran partai politik.
Ini kan kita tadi lagi bahas pemain asing ya.
Gue sih pengen banget ini sih.
Banyak kok brand-brand lokal yang menurut gue udah
Bisnisnya kemudian beralih dari menjual menjadi menyewakan kostum pada 2000.
Saya mencoba komunikasi skill saya untuk bertanya.
Ms Stegen mengkhawatirkan para migran lanjut usia.
Tapi kita ambil Australia saja itu misalnya.
Karena kita tahu, Indonesia tahu bahwa tourism adalah salah satu ekonomi terbesar.
Ini Agustus sampai Februari kayaknya.
Dan Anthony Beane bisa jadi semacam apa ya namanya pemecah kebentuan dari permainan-permainan PJ gitu. Dan.
Dengan arus modal asing yang masuk mencapai 2 triliun rupiah.
Atau ada jenis tertentu kebaya yang nantinya akan didaftarkan?
Kompleks. Nah, nanti ke depannya seperti apa?

Terima kasih Mita atas laporan Anda dari The Nation Fest Universitas Indonesia Depok.
Kalau saya sendiri sebetulnya ya tahunya dikit-dikit gitu ya.
Ya, ini it's time to moving on aja. Jadi bagaimana mereka bounce back yang tadi gue bilang harus.
Sehingga menghasilkan dinasti politik yang mohon maaf.
Grup WhatsApp kini telah berkembang menjadi 600 pengikut dalam dua grup WhatsApp. Steffi.
Kayak Yuda, Abraham, Juan, terus siapa lagi tuh? Yeah.
Kapan? Kalau kita ikutan.
Anthony Bean, mungkin dia ada pendapat tentang Anthony Bean?
Jika pantun pesisir selesai dibacakan, Marapule dan keluarganya dipersilakan masuk ke masjid.
Bagi satu contoh, saya Menteri Kehakiman waktu itu harus mengatur tentang, membuat undang-undang tentang Mahkamah Konstitusi.
Ini lebih mirip sekedar upaya untuk mengancam partai oposisi.
Bencana banjir di mana pun dan sekecil apa pun adalah persoalan yang sangat berat bagi para korban.
Kita dapat 150.000 Remdesivir datang.
Juga bahkan secara jangka panjang kita berbicara pembinaan.
Dan kalau kita ngelihat peran pembantunya di situ ada Stefan Wilfredo Neno.
Tapi ya yang gue yakin sih memang.
Ya kan kita nunggu Anda aja dari Bandung nih kalau ke sini. Iya. Kan tidak.
Dan saya tetap mengatakan, sudahlah.
Gimana setiap pemainnya gitu loh.
Es dawet yang berjualan mulai tahun 1977 ini.
Jadi harapan saya kembali saja sudah.
Dan juga sebagai tim tuan rumah itu selain dia bisa mengelola tiketing.
Jadi kita lihat tadi beberapa kearifan yang timbul karena masyarakat yang agraris.
Dan akhirnya kalah di babak overtime.
Atau kemudian keluarga yang lebih perhatian lagi, yang lebih memperhatikan lagi?
Cuman ya kita seperti yang lu bilang tadi.
Louvre kan dulu juga kan menyewa dalam tanda kutip supporter bayaran gitu.
Berarti pasangan suami istri ini harus mengetahui secara detail ya Mbak.
Kalau dia bisa mengeluarkan kemampuan terbaiknya Nick Wiggins, wah, Pacific akan jadi berbeda sih di jeda ini gitu.
Paling mahal kayaknya ada tas sama sepatu sih. Tas.
Jika beban atap dikurangi, kerusakan rumah tidak akan terlalu fatal jika terjadi gempa. Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung.
Kemudian barang yang dijual juga jangan yang mahal-mahal.
Per bulannya dengan range harga 200 hingga 300 ribu rupiah.
Yang sekiranya itu bisa membantu perhubungan, ini loh sudah dibangun terminal, bagaimana Pemda itu menyiapkan angkutannya.
Tapi jangan lupa bahwa pemerintah juga memberikan izin izin tambang.
Ada yang membawa sampai ke tengah laut begitu ya?
Mari kita cari tahu apa aja sih penyakitnya dan bagaimana cara mengatasinya.
Yang ada di Indonesia, dan program ini sudah mulai berjalan sejak tahun
Ada Aven, terus ada siapa lagi Aldi Izatur, Julian.
Mungkin masih gimana nggih, merinding juga sih.
Misalnya di kasus Arif Rahman kalau saya tidak salah kan.
Bisa Anda ulangi kembali informasinya?
Tapi kalau kita ngelihat persiapan tim.
Ketua Delegasi Y20 Indonesia 2022 memaparkan.
Dengan cuaca yang panas terik, puluhan hektar pohon belimbing yang dirawat para petani mulai memasuki masa panen.
Dia punya wingspan panjang gitu kan.
Murid-murid SMPN 1 Sibolga ini tampak semangat berlatih galombang.
Nah, ini problem-problem ini kita harapkan bisa diatasi oleh Sintayong.
Nah, katuran apa? Kersa.
Sepsis adalah kumpulan gejala infeksi berat yang disebabkan oleh bakteri dan virus.
Menjadi kartu kunci juga menurut gue bagi pemain-pemain yang nanti kita akan sebutin.
Jadi cara masaknya itu kambing dari yang masih utuh, itu proses pertama itu kita hilangin bulu-bulunya semua.
Terhadap calon pekerjanya.
Penyidikan, kemudian pemeriksaan, dan juga bagaimana ke depannya infrastruktur sekolah.
Dan banyak orang itu underestimate lah sama Gibran.
Per potong. Lanjut, kami mau beli lok-lok, makanan yang terdiri dari daging dan sayuran yang disajikan.
Supaya kita bisa mendetilkan akap-akap apa saja yang nanti yang sudah di terminal revitalisasi tadi.
Oke, kenapa apinya kemudian cepat membesar, Pak?
Wah, udah gak bisa berkata-kata lah itu.
Akan dimainkan di Manila.
Baru kali ini, Pak, pertama mencoba.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Oh, oke. Kalau di Jepang ini kan tidak menyasar semua anak ya untuk program makan gratis ini.
IBL gitu. Makanya dia melihat.
Dengan waktu riset sekitar 3 bulan, pembuatan robot catur karya anak bangsa ini menghabiskan biaya hampir
Bakalan jadi lebih meningkat satu step karena.
Yang artinya lebih dari 1 miliar kan.
Salam. Terima kasih Mas Suko, Mbak Ninis.
Lumayan nih membersihkan ayam satu persatu seperti ini.
Ya model-model gitu lah. Jadi kayak nggak dalam squadnya ya.
Kepala Lapas Batu Nusa Kambangan, Mardi Santoso.
Soalnya bola kan institusinya terlalu banyak kan. Kalau basket kan sebenarnya olahraga nomor keberapa di Indonesia.
Seberapa besar kira-kira kemungkinan atau peluang akan bertanding juga dalam Indonesia versus Irak nantinya?
Cuma gue harap sih.
Menurutku pribadi ya tergantung siapa yang megang ya.
Sehingga kita bisa merasakan ini perlu nih kita fight untuk melanjutkan side job ini.
Aturan yang dibuat sama IBL nggak boleh bermain.
Pak Edo ini anggota ya Bapak ya?
Bahkan kan katanya sekarang padat terpadat di dunia ya.
Pertanyaannya begini Pak, dengan adanya nakes 1,48 juta.
Akan dimanfaatkan untuk bisa-bisa masuk dalam pertandingan lah kurang lebih gitu. Hmm. Dan juga untuk
Bali, BPJ, Joseph ya.
Main ya itu juga jadi salah satu apa ya.
Dan memahami bagaimana mereka memandang isu pengungsi Rohingya ini.
Berarti artinya kalau Mbak lagi puasa teman-teman menghormati semua ya, Mbak?
Tentunya Fakta tidak bersaing dan tidak akan menyabot ya kehadiran Pertiwi.
Tapi kalau memulai game dengan.
Program kemandirian terdiri dari membatik.
Pemain kecilnya juga banyak.
Oh, Chris Well, kok Hakim sih, salah gue.
Saya merasa itu normal ya, karena tidak ada satu negara pun yang tahu ini bakal ke mana.
Sumantri Brojonegoro ketemu dia.
Jadi kita menggunakan kata aktual ini adalah untuk menginspirasi dan menjaga kehadiran dari kiprah fakta.
Emang moto apa dulu? Human interest atau apa?
Karena tidak adanya fact check, tidak adanya penetrasinya besar sekali.
Poin negatif ini harus jadi poin positif dalam 2-3 tahun ke depan gitu.
Tapi sebelum itu Chen, kita belum infoin juga kalau misalnya udah ada nominasi-nominasi ya pemain-pemain terbaik.
Nah, kemudian ini keliling ini.
Ya, kayak gitu. Masih abu-abu sih sebenarnya.
Bisa diketahui dari hasil penyelidikan sementara, Pak Yasona, apa penyebab kebakaran di Lapas kelas 1 Tangerang?
Gitu yang kira-kira di pertengahan musim ini sudah bisa menemani top 4 ini. Yang pertama udah sempat
Untuk menampilkan kegiatan mereka.
Sehingga kita tetap melihat kalau seandainya gugatan itu, tapi kita berharap bahwa sekalipun ada gugatan,
Dan kita tahulah suasana seperti ini sering digunakan untuk saling ancam mengancam lawan dan punya tujuan politik tertentu.
Mendekati kawasan pemukiman kita.
Tapi kok mainnya banyak di luar.
Yang ia jual seharga Rp100.000 per potong.
Jadinya secara kasat mata pun kita udah bisa lihat nih Satria Muda emang lebih diunggulkan dari Amartha Hang Tuah gitu.
Soalnya dia kan di musim lalu bersama Patriots itu dia selalu konsisten masuk sebagai apa player of
Bukan main-main, ia adalah Ketua Mahkamah Konstitusi.
Ada kejadian yang masih diingat Hasan Makarim saat menenangkan.
Nah, kenapa nomor satu itu Gibran?
Yang menurut gue bisa jadi.
Bagus, gue juga bagus kalau di Pamulang tuh.
Tari anak dimainkan sebagai gambaran hasil sebuah pernikahan.
Apa gelar juara ya di IBL musim ini, karena memang.
Kekebalan kelompok yang disasar pemerintah masih belum terbukti efektivitasnya.
Awug merupakan makanan tradisional Jawa Barat yang terbuat dari beras ketan, kelapa parut, dan gula merah.
Pembalap MotoGP menyambangi Istana Negara dan melakukan parade di wilayah Medan Merdeka Barat.
Cuma kalau tiap tahun kita harus nyari stadion ya PR juga.
Sebenarnya dari 7 hari yang kita punya dalam satu pekan.
Karena dia two way player yang.
Kemudian geser ke sini-sini ada Yogi, Nagita Slavina.
Mungkin bisa dilihat nih hasilnya hari ini.
Jadi itu tadi di tiap sekolah kan dia punya school committee.
Nggak bisa cuma dia doang yang bisa.
Tapi kalau mau ngomongin satu pemain ya Lensun.
Namun, seiring perkembangan zaman, ada pengusaha yang memilih menggunakan nama saja atau gabungan antara nama dan angka.
Nah, saya catat sebenarnya roadmapnya sudah dibikin.
Ribut kan lagi nerima-nerima gitu.
Kita sekali ini betul-betul berharap.
Ketimbang kepentingan kesejahteraannya ya.
Kemudian kita melihat KIR.
Tapi persendian itu kan bisa kemudian diperbarui dengan kemampuan regenerasi tulang ya dok.
Anda sering kali melihat kalau rupiah mau melemah, apa yang Anda lakukan?
Apakah kemudian dia yang tadinya jadi nominasi Rookie of the Year di awal karir dia.
Bali, BPJ, Joseph ya.
Nah, untuk Lobu sendiri sih kalau menurut gua ya dia masuk salah satu tim.
Bram punya pilihan banyak banget lah opsinya. Ya.
Setelah puas menjelajah Sarinah, sepertinya saya jadi lapar nih.
Dari 6 peserta ini hanya sisa Spanyol.
MPR bisa memilih presiden dalam hal.
Itu tidak berarti bahwa koalisi besar yang dibangun oleh partai-partai itu hanya akan memunculkan satu calon.
Tapi pengembangannya tadi kita lihat dari 1800 sampai dengan sekarang.
Salah satunya Aldi Zatur yang gue pikir dia akan ke Prawira Bandung, tapi ternyata menuju bersama teman-temannya di Pelita Jaya.
Sehingga memantapkan saya untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ini yang jadi problem Prawira sejauh ini pemain asingnya gitu.
Misalnya sang istri punya dokter obsgyn favorit.
Pengalaman itu pernah kita lakukan tahun lalu sehingga tinggal nyontoh saja. Maka jangan sampai.
Raja Wali sejauh ini baru kalah 2 kali ya, Ci ya.
Sekarang women yang cowok lebih bagus daripada yang dulu.
Dari kompetisi yang junior junior lebih seru.
Milos dan Kostoro untuk memainkan para pemain.
Dan tentunya di awal-awal ya Pak, sempat banyak sekali keluhan.
Tahun 2017 di pasal 1.
Bahkan tanpa program sudah dikaruniai kehamilan, maka di titik itu dia sudah harus mulai memasukkan perencanaan dana kelahiran untuk anaknya.
Sementara masyarakat kita sudah sangat individualis.
Oke, di luar negeri kita kenal dengan nama student loan ya.
Hidangan ini dijajakan seharga Rp25.000.
Itu bukan berarti bahwa tingkat literasi digital kita itu tinggi. Ya.
Daniel tetap di Tangerang Hawks.
LRT Jabodebek beroperasi dengan tarif maksimal Rp20.000.
Tim asal Prancis gitu yang notabene kan tim.
Bahkan belusukan ke pasar.
Sebelumnya atau belum. Tapi yang jelas.
Ya itu tadi seperti yang saya sampaikan.
Dan mungkin kita ini ya langsung bahas kali ya, Bu ya.
Ya nggak jadi dikapalkan gitu, nggak jadi kirimin. Jadi.
Terus abis itu tapi tetap gue keringin dulu, nggak langsung gue cuci lagi. Justru gue laundry langsung. Kalau gue gitu.
Sejujurnya Prawira masih punya energi yang sama sih karena coach Dev pun membawa energi yang sama.
Was-was sepanjang hari. Selain sekeluarga merasa trauma, mereka juga takut tembok rumahnya yang
Yang bisa mendapatkan si Rising Star ini.
Gerakannya juga nggak aneh-aneh, tapi masuk aja gitu.
Untuk berkeliling mengangkut sampah di pulau ini.
Ya PJ menurut gue tidak menemukan kesulitan berarti ya menurut gue di grup.
Apakah tarif ini akan berubah lagi setelah akhir Februari?
Ternyata di dalam data kita itu platform TikTok.

Tapi yang menarik adalah bagaimana sih menentukan urgensi itu, Mbak?
Apalagi nanti pasti kita tag keduanya udah mulai kan seasonnya berjalan.
Itu Febrinya Perbanas kan udah main SM dia.
Apakah ada kegiatan kegiatan khusus? Biasanya ada model tadarusan secara online dan lain sebagainya.
Sekali pas lawan Rans dia.
Lah gitu. Ini bukan game yang biasa gitu, tapi ini bisa jadi menentukan apakah mereka bisa bounce.
Pesepeda sejati harus bisa memiliki positive attitude.
Karena imunisasi itu penting untuk jaga daya tahan dirinya sendiri.
Kehadiran media sosial selain televisi saat ini.
Yang karbitan tidak didesain, dirancang dengan baik.
Kita cari yang seger-seger juga ya.
Pertumbuhan ekonomi tahun 2023 ada di kisaran 4,5 hingga 5,3%.
Itu sih paling untuk mengawali BCL ini.
Full pole itu dulu memang diizinkan oleh pemerintah.
Bisa aja nanti di belakang dia bilang, eh itu jangan ke DPW misalnya.
Punya tambahan big players juga di foreign player mereka nantinya.
BCL ini sebenarnya nggak ada perubahan jadwal, akan tetap dimulai tanggal 17 liganya.
Nah, apakah beli juga mempunyai input itu?
Semua pemain juga fit ya untuk.
Psikologi kalau gua rasa Rans harus coba ambil dulu di game pertama biar gamenya.
Lu ngelihat ada gak pemain-pemain yang punya
Soal yang lain ngikuti di belakang saya itu aja.
Abis itu kayak gak ada lagi kompetisi, kompetisi internasional karena COVID juga kan ya.
Tidak hanya memiliki ornamen yang cantik.
Nah, ini satu pemain yang mau gue bahas yang tadi belum disebutin.
Terutama terkait dengan bagaimana menjaga keamanan akunnya.
Kita jadi tidak semangat untuk kerja.
Karena season masih akan panjang ke depannya.
Toko ini memiliki sejarah yang panjang karena mengawali bisnis ini di tahun 19.
Pandangan para nelayan di Indonesia terkait dengan.
Nanti kita lihatlah di tanggal 6 Oktober nanti.
Ini warning bagi teman-teman. Iya.
Malaysia dari si NS Matrix nanti dia bakalan apa namanya?
Jadi pelatih tuh tahu nih, anjing tim gue kurang.
Jadi memang meskipun banyak keputusan wasit yang bisa diperdebatkan.
Depan. Jadi nggak Olympiakos aja, nggak Real Madrid aja, nggak Barcelona aja. Mungkin.
Nah, seorang pesepeda itu harus memahami product knowledge dari sepedanya.
Untuk saat ini kami menerapkan target lebih kurang 117.000 lah tiap harinya.
Soalnya kan yang selalu di ini kan, oh, ini pemain NBA membawa entertainment nih. Iya.
Terima kasih teman-teman, selamat sore.
Nah, itu di antara James Gist dan Antonio Hester siapa.
Itu ada Basketball Champions League atau yang biasa disingkat BCL. Ini Basketball Champions
Kalau misalnya dua asing ini bisa konsisten.
Kayaknya sepertinya akan segera bergabung.
Kalau bencana ekologis itu kan karena ketidakadilan dan salahnya sistem pengurusan alam gitu.
Mestinya kita gitu yang menyatakan bahwa itu kebaya adalah busananya perempuan Indonesia.
Iya, iya. 3x3 kemarin dia sempat main satu series kalau nggak salah.
Dari pusat kota Yogyakarta, bakpia Pathuk juga berkembang ke berbagai kabupaten.
Kalau joint nomination itu beberapa negara sama-sama bersatu mereka untuk mendaftarkan ke UNESCO.
Nah, sejauh ini karena Mahkamah Konstitusi sendiri mengakui bahwa.
Tapi berarti perbedaan jam gimana, Gas? Aman tuh lu masih segala macam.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
Tapi apakah Anda tahu apa sebenarnya BI Checking itu dan apakah BI Checking ini penting untuk pelamar pekerjaan?
Tapi bergeser ke Dewa United.
Mendingan nanti aja langsung FIBA Asia Cup.
Berani membela kepentingan nasional.
Dengan lapang dada kehilangan salah satu owner.
Di sini terjadi keterlambatan pembayaran.
Ya sekarang aja gua dengar-dengar dari si Koroki ngomong di YouTube aja.
Dava kan sebenarnya kecepatan juga ya.
Apalagi tadi udah sempet lu singgung juga ya.
dua ribu sembilan belas yang lalu suara yang terbuangnya ada sekitar tiga
Sudah memberikan perspektifnya bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kawasan Batavia ya.
Apa? Enggak, Kelly dari awal. Emang.
Selain Aven tentunya kalau gue ngeliat nama ya Daniel Salmena ya.
Karena Beli Ogi ini jelas kalau dilihat namanya ya itu Ogi Suwarja.
100 gram dan seperangkat alat sholat tunai.
Bayu merupakan siswa kelas 6 SDN Gedangan.
Hindari minuman manis secara berlebih.
Akan tetapi bisa menjadi saudara dan sahabat yang baik.
Ada sekitar 20 jenis kopi yang mayoritas Arabica.
Untuk anak-anak muda yang dia berusia.
Udah mulai kayak ada kayak apa buka tangan di udara gitu-gitu sih.
Ini kalau kita bisa lihat di sini memang warga tuh punya banyak hal yang rusak karena banjir.
Terus akhirnya bokap gue pelan-pelan ngomongin.
Dan kerap dilakukan pihak-pihak yang bertarung dalam pemilu.
Kalau Big Five oke lah dengan permainan mereka.
Ya. Handphone kita itu sudah menjadi bagian dari hidup kita.
Dilakukan oleh laki-laki, galombang terdiri dari dua kelompok yang saling beradu.
Yang abis sebelum lu juara season bareng Stapa kan.
Jadi dia harus pindah ke Partizan.
Kayak Landy kayaknya tuh kan dia sekarang kerja di Dewa United.
Masih dream lah, nggak apa-apa lah ya, kayak punya nama gitu ya, nama baik di Indonesia lah, maksudnya kayak punya nama lah kayak gitu. Iya, nggak apa-apa.
Karena secara materi nggak kalah ya.
Gue udah ngomong kemarin ketemu dia di Liga Mahasiswa udah gak usah main lagi.
Tidak berbicara mengenai kepala daerah atau presiden saja.
Di pundak jadinya nggak maksimal gitu.
Kita tahu lah kalau misalnya Alaya Foster mungkin udah nggak ada yang bisa, udah ada yang.
Karena itu saya pikir Coach Sintayong akan lebih berani membuat keputusan memainkan sepak bola yang lebih ofensif.
Tapi rame mengalahkan terminal yang besar-besar.
Hari pertama di partai pertama nih.
Itu ngantrinya kalau di tempat makan udah sampai parkiran kali ya.
Saya kan udah jadi makanan sehari-hari lah buat SM.
Menuju Ranger Ungu ya.
Ini. Lu gimana, Chen? Ya, ya, ya. Kalau dari gue sih sebenarnya gue gak jauh beda dari
So far tuh paling bagus tuh cuma 5 HK.
Bahkan ada contohnya terminal di Tinggi.
Terus universitas sementara tutup, bisa belajar dari rumah, sekolah tutup, restoran untuk makan di tempat tutup.
Tapi memang secara ketangkasan.
Tidak harus menunggu adanya seremonial dulu.
Oleh para pihak tertentu.
Namun menurut Rahmat Triyono, Kepala Pusat Penelitian dan Pengembangan BMKG,
Ya. Kontrak dia Januari sampai Mei.
Bisa berkolaborasi, bisa bekerja sama, sudah punya pengalaman yang cukup.
Pulau ini masih berjuang menyelesaikan masalah sampah.
Kamera pengawas, korban melapor ke Mapolsek Pulo Gadung. Pak Amir mengetahui motornya yang
Yang keempat adalah rumah sakit, urusan perawatan.
Karena telah meningkatkan penjualannya hingga 18% dibandingkan sebelum ada aplikasi.
Sehingga sangat cocok untuk meneruskan tongkat estafet dari Presiden Joko Widodo.
Penulisan nama Allah menggunakan kaligrafi kufi.
Dipekerjakan oleh perusahaan-perusahaan tersebut akan membuat kita seperti apa namanya angka.
Di samping sampah gelas kopi,
Bila perlu pembuktian terbalik, tidak perlu kita tunggu delik pengaduan.
Nah, ini kalau kita lihat gender kategori artinya yang paling banyak memposting atau membicarakan.
Di Indonesia sejauh ini sih gue cari sih nggak ada ya.
Weekend kali ini saya mengajak Anda menjelajah sebuah fasilitas kebugaran yang berlokasi di utara Jakarta.
Terus non road bike 25 km per jam. Itu ada statement seperti itu salah.
Dari mulai keseruannya, fan fan.
Menjatuhkan hukuman percobaan terhadap.
Minta tolong cari kamar atau obat.
Di lapangan tuh kalau nggak jago ganteng.
Terlalu cepat ya direspon.
Yang ini. Ya, oke, sekian aja episode pertama ini. Yes. Next kita akan tapping untuk episode kedua.
Minat masyarakat untuk menggunakan LRT saya rasa cukup baik.
Sampai ketemu lagi di episode berikutnya. Oke, see you. See you.
Kan kalau tadi kita ngomongin dalam sisi sebagai penyelenggara atau sebagai tim tuan rumah.
Itali sih. Ini salah satu.
Menurut ahli struktur Fakultas Teknik Sipil dan Lingkungan Institut Teknologi Bandung,
Dan bertekstur kasar seperti kulit ayam.
Di sini, bakpia benar-benar merupakan industri rumahan dalam arti sebenarnya.
Baru masuk. Dia baru ada, iya. Oh, oke. Gue pernah main sama yang satu lagi yang namanya Justin.
Dan dia punya partner asing yang bagus ya.
Ya harusnya mereka ngeliat dari situ. Jadi setelah season ini.
Semakin baik dalam penggunaan digital mobile banking seperti ini, Pak?
Ada orang yang dia credit scoringnya tanpa pinjol itu bagus gitu kan.
Diharapkan bahwa trajektori ataupun arah dari pertumbuhan ekonomi Indonesia ke depannya pun juga akan semakin baik.
Beliau itu kan presiden, nggak diberitahu juga tahu.
Kuliah masuk sini aja gitu. Iya gitu kayaknya.
Ya awalnya kan gue ngeliat asingnya kurang ya.
Nah, biar tambah semangat puasanya,
Mencemari hal yang lain lah intinya, apa namanya.
Dari pemain-pemain lokal dan pemain-pemain muda dari PJ.
Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi yang kami muliakan.
Supaya ada talent pool lah kira-kira gitu.
Oke, oke, betul sekali ya. Saya setuju dengan itu.
Jadi saling mengisi. Tapi entah bagaimana nanti Pertiwi Victorianya apakah akan terus atau tidak, saya belum tahu.
Mereka tetap ikutan pakai kebaya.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
Sampai menjelang berangkat berwudhu lagi.
Gue rasa masih belum mendapatkan minute play dia.
Nah, kalau sepatu biasanya udah gue langsung kasih ke apa namanya?
Setelah itu diberikan nomor antrian untuk masuk ke dalam ruangan ini, dilakukan screening dulu.
Jadi setiap kali revisi pembahasan undang-undang pemilu ini selalu dibahas.
Tetapi kita akan jeda sejenak terlebih dahulu, jangan ke mana-mana.
Pemdanya disampaikan dukungannya apa aja gitu. Itu biasanya selalu di akhir tahun. Oke gitu. Tapi sejauh ini gimana Pak? Dari 8 kota ini.
Berarti Mas Hani pasti deh tidak akan makan pada waktu itu.
Nah, tapi tadi yang menarik adalah kita harus membuat neraca dulu.
Tapi juga partai nasionalisme juga menganggap perlu memikirkan persoalan-persoalan seperti ini.
Dan secara flow coach PJ udah tahu siapa yang harus main duluan.

Banyak, ya umumnya kan adalah generasi Z ya.
Diminta apa namanya, minta pergantian kartu SIM.
Jadi di awal tuh dari tahun 1889 pemerintah sudah memberikan makan siang gratis khusus untuk anak-anak miskin.

Tapi kalau kita lihat ya Mbak, karakter netizen selama ini ke Pak Mahfud itu memang mereka suka.
Enggak, ya, itu salah satu mantan gue itu.
Kalau ada sesuatu yang disampaikan nanti setelah pemberian keterangan selesai.
Ini diprediksikan tumbuh lebih lambat tahun depan, yaitu Amerika dan Cina.
Sepanjang sejarah dari zaman dulu sampai zaman sekarang pun keadaan itu selalu terjadi.
OJK harus melihat juga ada kecenderungan yang muda ini yang berhutang dan yang gagal bayar.
Dan perannya menurut gue sangat krusial untuk Dewa musim ini.
Satu yang sudah berpengalaman di Indonesia.
Dan juga biasanya kita trading cross rate currency.
Mahasiswi semester 5 sebuah PTN di Malang ini.
Tapi beberapa seri ini kayak kenapa?
Sedangkan Rans kan tidak ada perubahan yang signifikan ya.
Indonesia Patriotnya kan udah nggak masuk.
Jadi buat para wanita, ibu-ibu, makan teri nasi secara teratur baik untuk kesehatan ya.
Nanti kita berikan waktu 1 jam kita selesaikan.
Sampai ketemu di Instagram dan juga di podcast selanjutnya.
Dan Bali United sebenarnya ini mereka pengen ke arah mana gitu di season ini. Kayaknya gue masih kayak agak bingung sih sebenarnya.
Imlek itu. Ya, terima kasih Bu Sri. Ya.
Nah, tujuan kita bersepeda itu untuk, kan kita tahu itu untuk.
Udah tuh. Game itu kita ujungnya kalah.
Tersangka dibawa mobil tahanan menggunakan pakaian khusus tahanan.
Nah, kemudian saat ini pemerintah memberikan tarif promo selanjutnya.
Kalau mungkin lu berdua kan belum pernah nonton kan. Jadi mungkin.
Yang line up-nya justru Jabari sama Wendell kan.
Cukup terpuruk ya bisa dibilang ya.
Makanan berkuah ini juga cocok bagi penyuka pedas.
Pengamat sepak bola Muhammad Kusnaidi.
Pada hari Sabtu Minggu, terus juga pada pagi hari bisa masuk di Jalan Sudirman Tamrin jam 5 sampai setengah.
Di atas kontribusi investor institusi domestik yang sebesar 29.
Berlakukan sekarang itu tidak ada.
Nah, pasangan suami istri bisa melihat apakah dia mendapatkan perhatian dari kantor tempat bekerja, kalau misalnya tidak ada, maka alternatifnya apa.
Terima kasih Dr. Marta, spesialis rehabilitasi medik sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
eh,
Buat industri-industri kita gitu loh.
Yang pro menyebut hal ini lumrah dilakukan sebagai wujud kesantunan.
Kala itu dinilai sulit karena belum menjamur seperti sekarang. Della dituntut untuk terus kreatif dan riset.
Kalau disomasi orangnya menurut saya sangat tidak tepat.
Tetapi juga pembentukan mentalitas yang fit dengan karakter masyarakat Jepang.
Karena di sini akan terkumpul air-air dari hulu.
Ada sedikit perubahan yang harus dilakuin.
Bisa belajar mengenal beberapa jenis kelinci. Selain
Oh iya, masih dua tangan, bener-bener.
Berdua pada haters Wenas atau love Wenas nih?
Bagaimana Mas Fahmi melihat kemampuan hacking Bjorka?
Iya, tapi shout out juga untuk Fisha Full Amir ya, makin keren mainnya. Ya.
Gangguan ini tidak akan terjadi lagi dan kemudian juga dengan adanya gangguan seperti hari kemarin.
Mudah ya emang ya. Kita tinggal duduk aja sampai ke terminal loh.
Jadi lebih ke seperti boneka ya, dia lebih diatur.
Saya mendapatkan informasi bahwa pada bulan Maret.
Meski memiliki penghasilan di atas UMR Jakarta,
Terus rataannya pun boleh dibilang hampir double-double.
Yang bergantung pada pekerja internasional.
Padahal, kita sebenarnya punya solusi paling mudah.
Ada miss di beberapa detik terakhir sih.
Apa namanya ya, underdog mentality nih mereka sebagai.
Cukup mendominasi dia di Vietnam juga MVP.
Mereka kan penyewa, jadi udah lain lagi penyewa.
Gitu ya. Itu orang Belanda menyebutnya seperti itu.
Prawira seperti biasanya gitu. Ya, oke, mungkin next kita akan bahas Pelita Jaya Jakarta yang.
Kemarin pemain lokalnya tuh.
Enak dari cara mereka bermain.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan memboyongnya ke lokasi pemeriksaan dan pemberian vitamin. Jalannya sih udah agak oleng.
Tak pernah terbersit sedikit pun di benak kedua pihak untuk bersaing.
Kembali lagi di episode kelima Abastalk Indonesia di tahun 2024.
Maupun lapisan di bawahnya.
Dan harus diingat juga bahwa ini waktu pemilu yang dekat.
Wow, di dua game pertama kemarin sih dia menunjukkan kelasnya sih, bisa menjadi salah satu pemain yang cukup komplit lah punya.
Yang menariknya orang memikat untuk usaha ini buka parkiran motor, penitipan motor.
Nah, tadi saya sudah katakan, coba cek itu semua sekarang.
Untuk bisa menggunakan moda transportasi umum.
Dengan adanya si Liga Mahasiswa.
Selain galombang, ada pula kapri.

Memang ada di dia, di six man di PJ. Lalu yang kedua ada.
Yang motivasi dia bahwa kematian itu semua orang bakal mati.
Apalagi kalau gue ngeliat Satria juga Kentral juga masih bagus gitu di beberapa game ke belakang.
Tapi gue ngeliat sebagian besar itu mereka udah cukup baik menghadapi tekanan-tekanan itu.
Juga masih ada, salah satu veteran juga masih ada.
Kali menang, dua kali kalah dan.
Nah, ini MK cukup konsisten ya soal open legal policy.
Sekitar 2.900 sekian hektar itu terendam.
Ini kan yang masih ada perbedaan ya antara pemilu nasional dan pemilu lokal.
Gempuran tim lawan gitu. Tapi kalau menurut gue pribadi, secara match up agak berat gitu. Kalau melihat.
Gue harap juga ada pemain yang lagi dengerin kita ini.
Dan dengan cara digitalisasi sebenarnya penghematan bisa dilakukan.
Tapi Daniel nih akan menjadi player to watch yang menurut gue akan sangat dinantikan sih di 2024 ini ya.
Pengguna brand lokal nih gimana nih ngelihat fenomena thrift ini?
Emang siapa yang mau baca, Cen? Lu atau gua?
Atau di Jogja atau di Semarang atau di kota kota lain.
Jadi kita bisa menggunakan namanya ortosis atau brace misalnya kalau dia terkenanya di.
Itu berdampak pada perempuan lebih berat daripada laki-laki.
Tapi lu sendiri ngikutin gak Srikandi, Cak?
Secara materi tim gitu walaupun.
Kalau misalnya kita lihat ada game 3.
Dan demikian wawancara saya dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
TNI Polri ini bukan lagi.
Dalam menghadapi situasi teknologi yang seperti sekarang.
Yang mulia, nama saya Muhajir Effendi.
Dok, kita bicara soal osteoporosis ini ternyata saat ini tadi dokter juga menyebutkan mereka yang memiliki penyakit hormonal.
Pemanfaatan itu tergantung sebenarnya pada kondisi daerah masing-masing.
Pertama yang paling menyolok itu konflik di Pasir Putih.
Sehingga diperlukan banyak persiapan agar balita bisa nyaman saat perjalanan mudik.
Kami menggunakan data lebih baik, lebih.
Impactnya di tim tuh udah tahu gitu akan seperti apa gitu. Nah itu sih paling.
Berikutnya, Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir menyatakan smelter PT Freeport yang akan dibangun di kawasan ekonomi khusus di Gresik, Jawa Timur.
Untuk di top 4. Karena menurut gue.
Dan di bagian manajemennya mereka sekarang nggak ada Roni Gunawan.
Periode ini diperkirakan akan menjadi periode liburan tersibuk dalam 4 tahun terakhir.
Dan sekarang ada lagi nih destinasi wisata yang lagi hits banget.
Di game keberapa gitu Juan Laurent yang bagus.
Dan ini pasti gue setuju sih, seru banget.
Sejumlah kontroversi dari Pondok Pesantren Al Zaitun antara lain.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat industri tekstil dalam negeri saat ini kondisinya kayak apa, Mas?
Lu pernah nanya gak, Cak, kenapa timpang begitu, Cak?
Di mana kita akan memperkenalkan fakta.
Itu organ dalamnya dalam kondisi yang normal, bagus.
Kita akan selesaikan dalam 2 minggu 400 bed di RSCM.
Oke, yang fansnya aja di sini.
Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria di PN Jaksel.
Saya yakin semuanya bisa terkoneksi dengan baik.
Jadi kita bisa asumsikan ya mungkin nggak akan masuk roster di tahun depan. Terus juga kita melihat ada nama-nama baru kayak Dam Diagne.
Kalau misalkan melawan Satria Muda sebagai juara tahun lalu.
Mantap, penyunting handal.
Terus kemudian pendidikannya masa cuma S1 atau berapa itu ya?
Ataupun keluar dari negara berpenghasilan menengah.
Kira-kira apa yang bisa diperbaiki nih?
Tiba-tiba ada gempa megatrust.
Banyak lah gitu yang emang berkontribusi di timnas kemarin.
Seberapa seringkah kasus pembobolan m banking semacam itu sering terjadi, Pak?
Sandi Ibrahim di dua game itu sih.
Mungkin gue akan menonton pertandingan antara Olimpia Milano lawan Fenerbahce.
Nggak ketua umumnya dulu yang diganti?
Latih tanding yang lebih banyak lah.
Kita nggak tahu nanti selama berjalannya kan ini bakalan jadi season pertama kalau misalkan.
Iya, Rajawali menang. Rajawali menang.
Sejumlah pihak pun curiga pembagian bansos jelang pemilu ini sangat kental nuansa politis.
Apakah pemain-pemain muda ini.
And then you can come down to blue, and then green, and then back to blue.
Vincent. Terima kasih banyak, Pak. Mudah-mudahan bisa kasih informasi.
Dan itu sebuah penemuan yang cukup bagus menurut gue bagi coach Peja ya.

Indonesia Cup kita tag lagi untuk ngomongin.
Punya nama Jokowi itu akan bisa menjadi beban.
Maka caranya adalah beberapa prioritas keuangan lain harus mengalah.
Artinya sekarang kita berharap para pemain tampil lepas tanpa beban.
Kita tahu saingan di NBA nggak gampang gitu kan.
Akhirnya terminal itu juga kurang termanfaatkan.
Dari depan gerbang masuk, pusat kuliner ini menarik perhatian.
menggunakan jatah.
Rancangan KUHP yang berhasil menyelesaikan rancangan KUHP pertama kali, Prof. Boy Marjono.
Ini yang kemudian menjadi suatu hal yang buat saya berbahaya sekali.
Standar lapas tidak boleh terlalu banyak pintu-pintu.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
Largest organized crime in
Semangat dia tuh lumayan ngangkat tim Bumi Borneo sih sejauh ini.
Atas peristiwa kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.
Itulah, bingung dia, cemas dia.
Untuk bisa memenangkan pileg dan pilpresnya beserta dengan calon yang sudah dipilihnya.
Setidaknya mencari cara bagaimana sampah puntung yang sudah tercecer di seluruh permukaan bumi ini dapat tereduksi.
Jadi mendingan lu sama gue aja udah pasti menang gitu loh.
Nah, dengan adanya big.
Apakah kemudian dia yang tadinya jadi nominasi Rookie of the Year di awal karir dia.
Karena tentunya kemenangan sebelum rehat kompetisi itu jadi modal modal bagus loh.
Menang berapa, kalah berapa. Itu juga nggak bisa diukur gitu karena yang tadi lu bilang ada beberapa tim yang kayak SM kemarin kalau nggak salah lawan Prawira dia nggak pakai asing sama sekali.
Kalau aula dan sebagainya saya kira perlulah, karena aula itu bisa disewakan.
Di asrama, di ruang makan, nggak bisa.
Jadi dengan segala ini ya, perubahan asing dan juga kedalaman skuad lokal itu bakal jadi penentu banget. Dan
Kurang perform ya waktu itu di NBA.
Menarik juga ya, berarti ibadahnya, silaturahminya tetap dilakukan begitu walaupun memang untuk saat ini sementara tidak bisa untuk bertemu secara langsung tatap muka dan lain sebagainya.
Anda selamat bertugas kembali.
Padahal mulainya harus jam 8.
Dari gue pribadi, kalau Prawira sih gue nggak pusing ya, karena.
Hanya menelan tanpa ada proses verifikasi dan juga fact check gitu.
supaya anak ini juga tahu oh kita harus mencapai kemampuan yang baru
Beda dengan mereka yang sepenuhnya mungkin banyaknya daratan.
Jadi mekanisme pendaftaran ke UNESCO itu ada dua.
Sudah saatnya semua membuka mata.
Tidak cukup dengan vaksinasi saja.
Tapi itu dengan catatan positivity rate-nya 5%.
Semuanya hati-hati karena sekarang memang slik datanya ini makin lengkap.
Serta pegawai lapas yang masih terbatas.
Jadi gue setelah melihat scrimmage ya, ini kan.
Nah, ini apa yang dimaksudkan dengan lingkungan itu?
Tiba-tiba Joseph dipasang di awal sama Avin.
Dia udah semaksimal yang dia bisa menurut gue ya.
Namun jangan kaget, di akhir pekan jumlah itu bisa bertambah hingga 5 kali lipat.
Mengajak foto supaya terhibur dan tidak menangis. Kamu sendiri nggak?
Menurut Heru, saat ini 57 juta warga Indonesia sudah mendapat vaksin.
Soalnya dia kan di musim lalu bersama Patriots itu dia selalu konsisten masuk sebagai apa player of
Ya makanya ini gue jadi makin apa sih namanya, makin nungguin nih nanti nih buat IBL 2024 bakal seseru apa.
Sedangkan untuk jumlah tesnya spesimennya, bukan tes jumlah orangnya.
satu tujuh ratus delapan puluh enam atau satu delapan ratus tujuh puluh enam ya pokoknya satu delapan ratus an
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.
Sebaiknya kita tuh sistem draftnya kayak gimana sih Pak?
Berarti lu di Malang kan berarti cuma setahun ya? 2 tahun dong berarti ya? Dari kelas 2 ke 2 tahun.
Regenerasi kekerasan itu selalu berlangsung ya.
Seharusnya ada pihak yang bertanggung jawab sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Yaitu mulai dari Rp20.000 hingga Rp50.000 tergantung pilihan menu.
Tapi tiba-tiba di tengah jalan.
Apalagi pemain asingnya si Ronny Boyce itu.
Dan jika kita kadang-kadang nih ya, ada minuman gratis loh yang tersedia di sini.
Jadi kita lihat postingan TikTok tuh cuma 18 ribu, Mbak.
Nah, justru dengan fakta ini kita mencoba menawarkan, oh ini kita tempat bersatu nih.
Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Meski beberapa anak tampak ketakutan,
Karena ngurusin ada yang nggak datang.
Pada tahun 2007, dia dipindah ke Lapas Nusa Kambangan.
Yang apa namanya kalau nyanyi belakangnya ada. Iya.
Tetap sih kita kalau sudah selesai ada rasa galau misalnya gitu ya, terbayang.
Dengan luas bangunannya 2.500 meter persegi.
Seleksinya bareng bareng gitu bro?
Kalau gue sih ngelihatnya pergantian tiga asing ini kan bisa dibilang Prawira itu mengganti semua slot asingnya ya.

Apalagi sejujurnya gue menikmati Euroleague karena Barcelona juga basketnya juga cukup oke lah di Euroleague. Ya.
Ya, Mahardika, terlihat di tempat Anda melaporkan saat ini masih ramai warga.
Dari situ ada posisinya ada David Seagers.
Sebelum punya anak bahkan lebih baik lagi.
Di sana menyatakan permintaan maaf.
Pulau ini timbul ketika laut surut.
Dengan menciptakan antibodi bagi penerimanya.
Silakan masuk. Nanti kita lihat ya.
Sebagai partai yang menerima.
Kita masih menunggu Capres Cawapres.
Nah, kita dikasih akses untuk berdiskusi.
Kenapa? Kembe? Anu kusi jalang lalu.
Partai yang didirikan oleh SBY.
Kalau tidak ya dia netral terhadap semua.
Ini sebentuk bentuk gotong royong masyarakat Sakra terhadap kegiatan ini.
Tentunya kepada para pemain lokal yang sudah banyak orang omongin juga sebenarnya dari November mungkin.
Nah, warung nasi khas Sunda ini memang bukanya pagi-pagi sekali.
Dan apakah poin tersebut memenuhi kriteria untuk orang tua tersebut dibebaskan dari beban untuk membayar biaya bulanan makan siang.
Mbak Yani dan teman-teman sendiri kenapa sih akhirnya mau berkontribusi?
Meski keratosis pilaris tidak berbahaya,
Ya gue harap dari Williams juga.
Indonesian Canine and Dog Sport Association dijadwalkan menggelar kompetisi berskala nasional pada November mendatang.
Yang gue permasalahkan adalah.
Tapi mengetahui apa yang ada di dalam hati masing-masing.
Juga ada kesetaraan keadilan.
Strength speed yang dia punya tuh bisa jadi advantage buat Bumi Borneo.
Telah menjalankan program keaksaraan dasar untuk mengurangi angka buta huruf.
Di sini adalah pompa air. Jadi aliran air yang masuk ke reservoir ini.
Dengan menggunakan transportasi umum salah satunya.
Mengeringkan beragam jenis ikan hasil tangkapan nelayan.
Peran yang akan sulit digantikan lah oleh para pemain lokal lainnya di Hang Tuah sih. Hang Tuah. Betul. Mungkin kalau gue.
Bagaimana perbedaan yang Prof lihat gitu?
Tidak hanya bagi murid, tapi juga guru dan juga orang tua.
Di ketika dia bermain di guard.
Para kolektor berharap pameran ini membangkitkan semangat melestarikan keris.
Nah, kompleksitas ini ternyata juga dialami oleh pemilih.
Agar tidak terjadi kepadatan di dalam rest area dan juga perjalanan tentunya akan menjadi lancar sampai ke kampung halaman.
Kredit oleh jasa keuangan gitu.
Timbul pertanyaan apakah sudah waktunya dibutuhkan revisi Undang-Undang Pemilu?
Gak ada Randy Bell di dalam, dia terlalu.
Itu jadi kayak mungkin beberapa karyawannya kali ya.
Enggak sih, enggak terlalu.
Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Lombok Tengah mencatat pada tahun 2021.
Dengan pernyataan pendapat dari DPR dan dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Di Jakarta lagi gitu. Jadi.
Oke, pecel sayurnya udah dapet.
Cuma kayaknya hamin seminggu kayaknya baru keluar gitu.
Yang mungkin akan menjadi atau mencuri spotlight di IBL musim depan ya.

Oke, setelah para pelanggan datang, kemudian mencatat apa saja menu yang akan dimakan, selanjutnya digoreng.
Tapi ya gue harap dia selalu improve dan dia tahu role dia ketika berada bermain bersama pemain asing gitu.
Atau dia jadi harus menitipkan anaknya di mana.
Saya harus tegar itu kan. Pokoknya memberikan keyakinan, doa, zikir, semua ayat-ayat, hadis yang.
Tapi itu kita simpan untuk pertemuan kita yang akan datang.
Supaya tidak mengalami pengulangan yang sama kan itu loh. Ini.
Harum, nyaman. Emang ya kalau pakai parfum itu bikin hati tenang, damai, dan makin pede kalau ketemu orang.
Ada juga terminal tipe A yang dulunya menguasai semuanya di paruh-paruh.
Sampah plastik sebanyak 8 juta ton.
Berarti capaian dalam satu tahun terakhir sebesar 0,92%.
Terima kasih dari kantor Menko Perekonomian Pak.
Ya semoga aja kita selalu memberikan wawasan.
United Nations Population Fund atau Organisasi Dunia untuk Populasi mendefinisikan.
Tapi angkutannya nggak ada yang masuk ke sana.
Oke, bahkan sudah sampai ratusan begitu ya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
And you get a nice resonant sound from.
Banyak warga yang diliputi rasa khawatir dan merasa tidak aman saat melintas di kawasan ini.
Yang diperbolehkan masuk, kemudian mereka kita tempatkan di ruang tunggu untuk mengisi data dan menginput data.
Tapi karena COVID kemarin di 4 edisi terakhir atau 3 edisi terakhir nggak ada ya.
Lagi, tidak 100% lockdown, tapi diberlakukan pembatasan seperti public places, public library tutup.
Dari 1.090.000 penduduk di Lombok Tengah,
Gue ngeliat dari 4 sampai 5 menit terakhir mereka main juga enak banget.
Makanya gue mungkin masih 11-12 antara Kanada atau Slovenia.
Kalau gue sih lihatnya SM tuh apa ya?
Taste-nya ada chocolatey, balance, terus nutty, sedikit herb.
Tapi mungkin kalau gue mau nambahin, gue mau nambahin Dante Exum sih yang kembali ke NBA.
Yang masih memiliki pemain asing.
Perempatan Taman Sari ke selatan, belah timur jalan.
Sebagai kader terbaik dari PDI Perjuangan, Presiden Jokowi saat ini mempunyai tugas negara.
Itu sudah konsisten di atas 200 ribu.
Menurut gua rotasi mereka agak jadi kurang gitu.
Dan menurut saya juga dalam sejarah sistem transportasi Jakarta, persoalan lain ini persoalan yang lama yang memang menurut saya harus ditangani ya.
Kasus-kasus yang kalau kita lihat historisnya kekerasan itu memang.
Sisakan istrinya, Bu. Jadi mereka kadang-kadang jadi kadang-kadang perlu diperkenalkan, ada restoran mie. Eh, jangan. Jangan protes. Iya.
Ya, tapi secara kita lihat secara visual tuh memang udah gak pernah latihan bareng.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
Kemudian kalau yang kecil-kecil saya pikir yang penting dia dibangun sesuai SPM saja.
Bahwa dia punya hak untuk mencalonkan presiden.
Ia misalnya pernah menjabat sebagai Dandim Surakarta saat Jokowi menjabat sebagai Wali Kota Solo.
PJ harus ngambil game di Jakarta sih.
Dan dengan sabar menemani para terpidana yang sedang menjalani hukuman.
Kami telah mengundang perwakilan dari DPR RI namun belum dapat bergabung dalam dialog sore ini.
Nembak-nembak doang kan, maksudnya dapat bola tembak, dapat bola tembak. Sekarang dia udah bisa berani dribble, berani penetrasi juga segala macem.
Bima Perkasa Jogja lebih fokus untuk pembangunan ulang squad ya.
Dan terakhir juara dari Mongolia itu sendiri ya.
Caca kan dari TK udah dijejelin basket ya.
Tapi bahwa pertanggungjawaban pidana itu kan sifatnya individu ya, sangat personal.
Sementara untuk orang dewasa seharga Rp50.000.
Saat ini Pasar Mayestik telah menjadi salah satu pasar modern.
Biaya perjalanan dan akomodasi beliau ditanggung secara patungan dari beberapa sumber.
Money management, disiplin, karena itu semua butuh jam terbang dan punya peluang untuk bisa sukses.
Ini beberapa hal yang saya lihat di sini ya.
Temennya yang ini jadi role model lu?
Tangannya terampil membentuk tanah liat hingga menjadi pot berukuran 20 hingga 50 cm.
Sudah memasuki episode ke-7 di tahun 2000.

Tapi di sisi lain itu juga merupakan tantangan tersendiri.
Jadi kita sekarang belajar dari padi.
Di tahun 2022 harusnya.
Apa efeknya nanti ketika dapil dikurangi begitu?
Maka kita akan lihat tadi di isu terbesar itu adalah terkait soal IKN.
Mampu diubah menjadi kawasan wisata.
Langsung saja saya sapa Pak Ikrar, selamat sore.
Di sini, bakpia sering dipesan untuk keperluan hajatan.
Australia bakalan melangkah jauh sih kalau ngeliat itu.
Jumlah penderita diabetes meningkat hampir tiga kali lipat dari 460 ribu menjadi 1,3 juta.
Dan sekarang kita mau menjawab.
Hari ini di Kanada adalah hari yang cerah, secerah hati saya.
Indonesia harus memperhatikan kualitas SDM yang memiliki syarat keterampilan, pengetahuan, dan teknologi.
Verifikasi pemilihan sekolah sampai nanti terakhir dilapor diri, ini nanti akan diperpanjang sampai tanggal 11 Juni ini. Yuda. Ya, Demes, kalau tadi Anda katakan dengan diperpanjang hingga 11
Dari kawasan Indonesia ke beberapa negara tetangga.
Cuma memang kalau dari squad ya Panathinaikos, gue lihat beberapa highlightnya nggak terlalu.
Jadi kayaknya mereka butuh.
CEO Optus mengatakan bahwa hal itu sekarang sedang diselidiki secara menyeluruh.
Yaitu Menteri Koordinator Perekonomian dan juga Menteri Perdagangan ya.
Bahwa kami sebagai anak-anak muda.
Dan di situ Afida berjanji pada diri Afida sendiri.
Tiba-tiba di pemilu sekarang memilih partai B misalnya.
Semuanya sih menarik kalau menurut saya.
Oke, nah ini kalau selain makan Mas, untuk kebutuhan MCK-nya gimana Mas?
Juga tadi apa yang lu sebutin.
Berusaha mencerna gitu gimana akhirnya Indonesia punya tim yang bisa berkompetisi di ajang internasional.
Mungkin lu dulu, singkat aja.
Saya sendiri juga pernah nyoba yang model gas.
Satu pertandingan penting buat mereka menemukan kembali ini kepercayaan dirinya.
Sedangkan si Antonio Hester bisa melakukan itu ke siapa pun yang ngejaga dia gitu.
Jadi tidak terlihat ada jenjangnya gitu, perbedaan antara ininya.
Dan Managing Director Startup Biotech Australia, berpendapat.
Tapi ada juga yang kita temui tidak menggunakan masker dan kurang prokes dalam hal jarak nih.
Dia nggak suka kalau brand lokal itu direndahin.
Nah, pasca pemilu 2019 sebetulnya ada niatan untuk melakukan revisi undang-undang pemilu.
Melihat secara langsung. Jadi buat teman-teman.
Dia bakal, menurut gue ya, bakal punya banyak kesempatan untuk membuktikan nih.
Salah satunya adalah warga penghuni Rusun Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Kalau mungkin dari gua.
Karena kan tentunya seperti yang di peraturan.
Yang bersekolah di Solo kita vaksin semua.
Serta memiliki lebih kurang 100 orang karyawan.
Makanya kadang-kadang kalau misalnya kita mainin Vincent juga.
Gue melihat masih cukup ini ya.
Atau misalnya dia hemodinamiknya terganggu.
Setiap kali panen dengan lahan seluas 2000 meter persegi mampu menghasilkan 7 ton belimbing segar.
Keratosis pilaris dapat ditangani dengan beberapa perawatan.
Bram Mister Konsisten kalau gue bilang ya.
Berdasarkan beberapa kejadian yang sudah diungkap oleh Polsek Tambora.
Pulang di sini saya dicacimaki, dituduh.
Yang jelas ketika kami membuat suatu judicial review, kami meminta bahwa calon presiden ini memperhatikan atau mengakomodir kepentingan-kepentingan anak muda.
Terutama tentang budaya pesisir Sibolga.
Federasi atau dari Perbasi harus
Harusnya dia bisa nemenin, kalau gue lihat sih harusnya dia bisa nemenin si Pras sih di timnas ya. Timnas.
Tapi dengan main Foodie Club, lama-lama situasi saya juga lihat di event itu jadi mencair.
Bagaimana perbedaan signifikan ya antara pemilu-pemilu dari rezim-rezim sebelumnya sampai ke sekarang ini, Prof?
Lembaga Bahtsul Masail PWNU Jawa Barat juga menyebut Pondok Pesantren Al Zaitun melakukan penafsiran kitab suci Al-Quran secara serampangan.
Udah.
Dilakukan dengan perjalanan darat menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Tapi tahu banyak tentang Pak Yusril gitu ya. Ya, kan.
Si High Tech. Jadi kita lihat seberapa kuat asing-asing dari Pelita Jaya juga.
Pertama nih mungkin banyak petugasnya.
Baru akan berangkat di akhir bulan ini tanggal 31 kemungkinan. Jadi mungkin sebelum tanggal 31 bakal ada.
Setelah anaknya lahir harus paham bahwa di bulan-bulan pertama itu pasti akan terjadi perubahan budgeting yang luar biasa signifikan.
Dan tentunya ada juga beberapa tim yang kayaknya adem ayem aja ya Chen ya.
Punya data 18,8 juta penerima tapi tidak dilibatkan, Pak Ikrar.
Yang sebenarnya Real Madrid ini punya.
Jadi tidak perlu lagi dibeda-bedakan.
Jadi ya hoki-hokian sih, sempat ngelawan yang bisa dibilang.
Dia bisa jadi facilitator buat teman-teman lainnya sih. Betul, setuju, Setuju gue. Harapan gue sih.
Jadi lu nonton atau liputan?
Dan semangat yang dia punya juga.
Jauh lebih tinggi gitu.
Jadi memang ada kegiatan-kegiatan yang melebihi dari semacam sekedar forum.
Pada bulan Desember kemarin.
Banggalah sebagai orang tua.
Mungkin Kemenparekraf bisa masuk ke sini. Gue
Dagang Australia mengatakan mereka yang terkena dampak seharusnya memperoleh kompensasi dari perusahaan telekomunikasi ini.
Yang mengaku sudah kewalahan karena adanya over demand begitu ya Pak ya.
Yang kedua adalah filter bubble.
Ada perbedaan signifikan nggak sih, Mas?
Ya, hingga saat ini itu sekitar ada puluhan rumah diperkirakan yang terdampak dari kebakaran yang
Di musim lalu bersama Patriots itu dia selalu konsisten masuk sebagai apa player of
Gue harap sih pasti memberikan kejutan sih.
Dan masih bersama gua Abo Christian, Vincent Manahem, dan si penulis handal atau penyunting handal, Pauji.
Yang jumlah penyewanya meningkat dua kali lipat dari hari biasanya.
Artinya jadi meluas pasarnya ya?
Yang dilakukan oleh WISE ya.
Oh, kalau dia mau IPA. Pantes.
Karena dia pernah blunder terkait sama asam sulfat.
Kebetulan ya Bu, jadi Maine Foodie Club itu dari tahun 2019 banyak beberapa.
Kalau scrimmage scrimmage tuh pemain biasanya lebih seneng.
Hasan Makarim mulai menginjakan kaki mendampingi narapidana.
Beberapa ya contohnya tadi saya bilang Tirtonadi sudah bisa hidup dia.
Terus kemudian ada yang bagian menjualnya juga ada gitu.
Ini benar-benar besarnya auzubillah min zalik ya, Rp600.000 bukan main-main ya.
Ya kayak Lille gitu, terus apalagi gitu ya, gue lupa deh.
Jadi memang secara kesiapan tim ini sebenarnya belum terlalu siap dari sisi pemainnya.
Nah, terpaksa dirumahkan dan sebagainya.
Di April tanggal 23 sampai 26.
Membreakdown masing-masing gamenya gitu.
Kayak Luka Doncic misalkan yang.
Apakah dasarnya vaksinasi bisa berjalan maksimal atau memang masyarakat sudah mayoritas terinfeksi?
Kemarin Widi main luar biasa banget sih.
Harap-harap cemas dia kan, bermenung dia kan.
Adalah institusi keuangan waktu itu tahun 90-an banyak yang tanda kutip merugi atau terkena kredit macet gitu.
Kemarin tuh waktu lawan SM di Britama gue nonton.
Si Rans sama Bima Perkasa.
Di Jakarta semua tuh, ada yang di Tangerang dong.
Ini menurut gue sih big match juga nih.
Iya, yang jelas sangat berdampak sekali buat nelayan.
Meski sudah mendapatkan vaksin dua dosis 10 hari setelah hari jadinya, ia dinyatakan positif COVID-19.
Squad juga bahkan tahun ini.
Kemudian kepada para pihak supaya tetap menjaga ketertiban persidangan.
Soalnya kan yang udah sekarang udah tamat belajar, larinya ke pabrik.
Dan merekalah yang kemudian menjadi fondasi dari pembentukan menu-menu bulanan itu.
Dengan adanya J-Rocks nih perannya Anthony Bean akan lebih mudah.
Size nya size Hang Tuah yang dibilang undersize loh. Iya. Dia dari.
Misalkan di komputer atau di laptop, di HP.
Kita kemungkinan bisa tidak diikutsertakan.
Lee Bryness dan Jerome Jordan sejauh ini.
Dan gue rasa sih semua setuju ya.
Jadi mungkin ini senada yang tadi gue bilang, peremajaan tim, banyak nafas-nafas baru.
Kan aku tiga bersaudara, kakakku yang pertama.
Mana yang masuk tugas lingkup pekerjaannya dia, mana bagian yang dia harus menolak secara tegas.
Terbentuk dari masalah yang dihadapi.
Even lu main sama Januar Kuntara di lapangan.
Karena ini satu langkah yang sangat luar biasa ya.
Itu ya di tahun kalau nggak salah 2009, 2007, dan 2002. Dan sepertinya di tahun ini mereka pengen kembali merebut.
Yang sedang emosi dan melakukan perusakan.
Dan mungkin karena keadaan setelah pandemi itu berubah.
Dia ikut vaksin. Nah, kita kan tidak tahu ya.
Kak Augie ini gimana sih? Ketemu Kak Augie tuh.
Jadi dari bulan Mei itu untuk mencari lahannya dulu dan untuk pembangunan resminya sendiri itu baru.
Lama kelamaan memang mainnya lebih banyak di luar ya.
Jadi semakin banyak dia bermain dengan orang-orang jago maupun orang yang biasa aja, nggak apa-apa.
Kebetulan untuk vaksinnya, vaksin 3 ini khusus untuk Pfizer.
Efek kelangkaan sampai ngerasa barang ini kalau nggak dapet.
Pusat menggelontorkan dana untuk pengentasan itu.

Itu ceritanya kan bokap gue masukin gue ke klub kan.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Perspektif gue adalah pemain yang di tahun sebelumnya atau 2 tahun sebelumnya punya kontribusi bagus.
Karena kan game ini panjang ya, maksud gue series.
Pada 30 Desember 2021 lalu.
Bersemangat mencari produk incarannya di luar negeri, selain untuk konsumsi pribadi, Putri memanfaatkan.
Misalnya dia udah dijual di mall.
Karena memang mempunyai anak sebuah tanggung jawab jangka panjang ya Mbak ya.
Jadi memang membutuhkan tempat yang bisa mengakomodir mereka.
Dengan adanya lokal naturalisasi sama si heritage player.
Produksinya juga besar dan.
Misalnya bisa aja Pak Airlangga Hartarto.
Jembatan pejalan kaki hingga tiga jembatan yang bisa dilintasi mobil.
Karena di kasus Sambo itu sama sekali kan tidak ada hal yang meringankan.
Dan memang dari reservoir ini sendiri juga pembangunan ini sebenarnya sudah dimulai.
Rezeki dadakan seperti yang dialami ratusan warga desa Sumur Geneng bisa terjadi pada semua orang.
Apabila di antara tembokan bata diberi elemen penguat dan dilapisi oleh plester.
Termasuk mengalahkan Indonesia di fase gugur dengan skor 2-0 juga.
Ya, yang jelas beliau adalah orang yang saya hormati.
Waktu itu pangarsonya masih Ndoro Den Mas Herjun yang sekarang menjadi Ngerso Dalem Kaping Sedoso ini.
Mereka tahu kalau seandainya pas puasa, saya nggak, kan saya kerja di TK ya.
Di regular season dan gue harap Bumi Borneo bisa memberikan kejutan.
Meneruskan tren positif ini atau.
itu utama dari offense nya
Dari si Demar Hill jadi si Decardo Ray.
Ya, sebenarnya kalau kita melihat apa yang ada sekarang.
Ya gue harapnya Dava sih sebenarnya, cuman Dava.
Jadi kalau relokasi saya kira bukan opsi yang apa sekarang.
Oke, kalau proporsi terhadap income bulanan itu kita agak susah tuh mengukurnya.
Dan di ketika lawan Dewa.
Dengan batas penukaran maksimal nominal 3,8 juta rupiah per orang.
Untuk pengolahannya bisa menjadi sop, gulai, hingga semur.
Sembari menunggu giliran berfoto, para pembalap disuguhi minuman hangat wedang jahe. Di luar Red Carpet, para pembalap sedang menikmati jamuan.
Dan kami terus berusaha agar napi-napi yang lain itu menjadi santri.
Seumpama pesepeda atlet ya memakai sepeda MTB.
Produsen terbesar dunia ya.
The Sim City itu yang dia di Game Boy.
Catatan hitam yang harus benar benar dicatat supaya nanti kalau memang terjadi.
Sama ke aku sama Vira juga.
Yang tiga kali terakhir ini kan tidak punya wakil di pusat.
Junas bisa jawab kali ya Pak. Ini.
Yaitu misalnya ya itu tadi kayak mengajar, atau misalnya dia jadi ilustrator, atau misalnya jadi translator yang memang sudah di lock secara bulanan, Mas.
Tentang pelanggaran etika pemain tim nasional.
Serta jalan khusus bagi penyandang disabilitas.
Kali ini kita akan ketemu lagi di Setrum dengan pembahasan menarik lainnya.
Serta pilihan menu yang tinggi kandungan gula dan lemak.
Oke, Bungkus, kalau kita lihat sosial media begitu ya, banyak bahasan soal wasit begitu.
Makanya gue bilang safe zone itu yang perlu dihilangkan. Iya.
Berawal dari pemain-pemain asing dulu nih kali ya.
Tapi kalau Anda mengambil asuransi kesehatan secara pribadi.
Untuk memasak atau mengolah makanan makanan ini.
Dari vaskes, obat, oksigen, kita beralih Pak ke vaksinasi.
Ini udah profesionalnya udah dinaikin lagi nih sama IBL.
Sebaiknya memang mengetahui dasar-dasar terkait investasi.
Kemudian apa namanya, keadaan yang lain juga bagus.
Mungkin kalau gue bisa menambahkan, tapi lebih ke apa ya?
Saya ngurusin aja sampai menyolatkan di masjid.
Sajian lebarannya itu nggak salah ya gitu.
Jika nanti hasilnya terdapat penyimpangan, maka pihak RSUD Taman Sari akan melakukan pendampingan psikolog dan psikiater.
Bahwa memang Prawira ini harus segera mencari solusi sih.
Dan lebih nyaman digunakan oleh semua pengguna jasa.
Masuk Coach Ahang sama coach siapa itu?
Pada saat nanti mereka keluar kembali ke masyarakat.
Kita lihat nanti karena sejauh ini kan terakhir kan dia masih cedera ya.
Namun setelah itu lancar kembali.
Dia juara dulu tuh yang rambutnya Kayak bawang itu. Kayak bawang. Maksudnya kan dia oke banget kan di tahun itu ya. Iya.
Nah, tapi yang terjadi adalah partai politiknya tidak sederhana.
Yang menarik, ayam di sini disebut dengan ayam balsem. Gitu.
Pemain lokalnya, terutama beberapa pemain yang bisa keluar gitu potensi dari apa namanya dari.
Yuridis dan juga filosofis.
Itu untuk yang gagal bayar di usia 19 tahun ke bawah ya.
Dan penghapusan kantong kantong kemiskinan.
Kedua adalah pendekatan influencer.
Iya bagus, dia bisa ngedunk juga bro.
Udah bisa hadir di podcast CNN Indonesia.
Mungkin nanti MU juga kalau punya basket juga lebih seru kayaknya, Bu ya. Iya, sama kayak di
Karena memang melihat pengalamannya juga kayaknya udah nggak asing lagi deh dengan sistem Pasifik ya.
Dan ya secara squad memang Jerman.
Ya tetap kita bersihkan sebisa mungkin.
Maka artinya ada kesempatan bagi 10 partai politik untuk mendapatkan kursi.
Karena mereka ngambil Tino dan Sefli yang secara pengalaman dan.
Untuk mengarungi musim yang cukup panjang ini gitu.
Untuk pekan pertama musim dua ribu.
Mungkin salah satu pembuktian mereka ketika mereka.
Jadi masuk ke lapas itu memang agak ngeri-ngeri juga gitu.
Cuma ya emang bukan posisinya dia kan, jadi kelihatan masih individual banget.
Soal desain pemilu yang terbaik nanti ke depan.
Jelas sangat kehilangan Ricky Rubio.
Ya, kita belum memutuskan.
Iya, karena dia kan sebenarnya.
Klik ya, bukan Unge ya, bukan Bunga Citra Lestari. Ini banyak yang masih sering ini ya, masih.
Kemudian perkembangan kota.
Bakpia adalah kue bulan yang dibuat dalam ukuran kecil dengan isian kacang hijau yang rasanya manis.
Tapi susah juga cuy ngedetect ini siapa yang moto anjing.
Iya dong. Kan episode 4, ini udah 3 episode kita.
Jadi contoh adanya terminal yang memang ketika ada angkutannya itu dia bisa hidup.
Tapi sebetulnya bukan itu. Banyak bank-bank lain yang sudah terkena. Tapi memang ada yang melapor, ya, ada yang terangkat di media, ada yang tidak terangkat.
Dan mereka rata-rata menggunakan pinjol gitu kan.
Karena itu di luar ekspektasi netizen.
Apalagi untuk bisa berbicara.
Dan Prawira ya mohon maaf di tahun ini gak bisa lolos ke babak utama, Ji.
Siapa sih kok gue lupa ya namanya yang baru masuk Perbanas.
Atau kalau menurut prosedur itu kan para anggota MPR itu mengusulkan kepada pimpinan.
Dan aplikasi untuk jual beli hasil tani.
Tapi di game kedua, Devondrick sudah bermain.
Lu lulus kuliah berarti harus lebih cepet tuh. Lu.
Karena kalau lingkungan saya dapat juga sebetulnya memasukkan penitipan anak dan sebagainya itu.
Ini kira-kira pemainnya yang lagi tune in siapa.
Itu pun juga kadang nggak mencapai kan.
Instrumen saya yang pertama itu suara saya, yang kedua itu elektronik.
Apakah dia bisa nih mungkin di musim depan ya jadi Most improve player gitu. Most improve.
Ya tadi gue sih nanya ke lu kan awal, gue bingung kenapa nggak ada seri pertama.
Siap. Thank you, thank you semua yang udah dengerin. Menarik.
Terus maksudnya terlihat secara gamblang gitu.
Bagi jemaah yang ingin berbuka puasa.
Tapi feeder-feeder yang bisa mengantarkan penumpang dari A kemudian ke titik tujuan.
Jadi kayak banyak-banyak insight-insight juga nih kita. Ini gue sambil ngobrol juga gue belajar nih banyak dari dua senior gue nih.
Kalau sebetulnya odds yang besar tuh ke.
Nah, tujuan dari investasi dalam perempuan ini adalah supaya lebih banyak perempuan di seluruh dunia.
Termasuk juga penguatan anti korupsi untuk penyelenggara negara.
Perkembangan ini mencerminkan bahwa IHSG masih mampu mencatatkan performa yang solid di tengah berbagai isu-isu ekonomi global.
Karena semua di sini pakai masker saya. Hmm, emang.
Kunjungan beberapa menteri luar negeri OKI tersebut adalah tindak lanjut.
Nah, ini yang kemudian harus diantisipasi oleh Sintayong.
Sebenarnya sempat main tapi cedera juga ketika melawan Satria Muda ya.
Maksudnya baru di dunia basket seru sih ngobrol kayak gini sih.
Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua.
Ongkos produksi naik dan segala macam. Yang selanjutnya itu adalah seperti apa? Adanya
Kemarin mainnya juga menurut gue belum Satria Muda banget gitu.
Itu sih kalau gue tambahannya. Kalau lu.
Kalau Arif Hidayat kena rolling terus.
Karena netizen kita menjadikan dia sebagai hero.
Urusan perut, jangan khawatir.
Dalam masalah pengalaman ya mereka.
Semua dilakukan serba karbitan, serba instan gitu.
Untuk memisahkan kembali pileg dan pilpres.
Soalnya pas lagi si papanya Vanessa ngomong gitu, gue juga udah gak kaget.
Saat ini ada lebih dari 100 jenis hijab yang ia produksi.
Ngebantu nge-backup dari si Pandu juga sih. Iya.
Kelihatan ya, Wan? Mana ya, Wan? Oh iya, oh, makasih ya, Wan. Loh, lah iki to, Wan. Loh, ketemu, Wan. Kok aneh ya?
Inti utama keris Melayu dia lebih kepada simbol, tidak kepada mistik.
Di mana kemudian celah kemungkinan doxing yang bisa dilakukan netizen?
Lagi mati atau pemain asing yang lain lagi mati, itu bisa dimanfaatkan ke pemain-pemain lokal sih.
Saya sebagai makmumnya, sebagai makmum di belakang beliau.
Udah gitu di sini juga banyak kegiatan-kegiatannya.
Sejak pagi, warga sudah antre mendapat giliran disuntik vaksin dosis kedua maupun dosis ketiga ataupun booster.
Selamat malam Bapak Ibu, salam sehat. Assalamualaikum.
Back ya, bisa bisa bangkit lagi atau justru mereka masih tetap kehilangan. Tapi ini jadi satu satu ini.
Tiga pemain asingnya tuh nggak ada yang seperan dengan Anthony Bean.
Nggak ada produk finance masuk ya di sini.
Seperti cabai, bawang merah, dan bawang putih.
Mungkin mereka tidak tahu bahwa misalnya pada tahun 1947 ya.
Tapi sebaliknya bagi tim-tim yang kayak mungkin Prawira Bandung.
Mereka ada di track record yang bagus ya harusnya dengan pemain-pemain muda ini ya.
Untuk membangun menjadi masyarakat yang punya produktif.
Perlu, tetapi tidak cukup gitu.
Fokus dari Rans tuh sekarang di defense untuk di playoff ini.
Suka pipis sama buang air besar.
Karena suasananya lagi kayak gini sebaiknya menjauhi tempat-tempat umum.
Boleh tuangkan di kolom komen ya.
Saya pikir minggu depan udah turun.
Mencoba merusak kunci kontak kendaraan. Belum sempat menggasak incarannya, pelaku keburu di
Halo, selamat sore Mbak Tiffany.
Which is remdesivir itu hampir semua importnya dari India.
Sementara merespon pernyataan ini, Partai Nasdem justru mempertanyakan integritas dan independensi KPK.
Elia Foster yang boleh dibilang.
Apa point guard senior mereka. Tapi ya.
Paling oke yang Bima Perkasa punya ya.
Apalagi trash talking sama penonton Jovial da Lopez dan Andovi kayaknya banyak berbicara di sana.
Cuma dia doang gitu yang bisa diharapkan.
Kenapa, Wak, yang masyarakat Sabang menolak, Wak?
Diresmikan Presiden Joko Widodo pada 2009.
Nah, bisa jadi jaminan kan kalau makanan berkuah ini layak untuk dicoba.
Jadi ini adalah buku-buku yang tidak bisa diselamatkan.
Tapi tahu terlalu sedikit tentang Natsir.
Jadi bukan permasalahan jalur khususnya.
Perlu waktu ya, perlu sedikit waktu untuk.
Ya, ya, ya. Setuju, setuju, setuju. Iya.
Bilah keris yang terdiri dari pesi, daun keris, ganja penopang, dan luk kelokan.
Bahwa Pacific nih secara asing dan juga secara permainan oke loh. Gitu maksudnya.
Nah, di sini lagi-lagi menunjukkan kan betapa.
Tapi ternyata netizen itu lebih percaya terkait sama kemampuan gitu ya.
Di lain kali mungkin baru dia menggunakan naik dan turunnya bukan.
Nah, jadi yang akan dilakukan pada 1 April 2022 itu oleh pemerintah Korea Selatan adalah.
Kalau serabi ini berarti pakai tepungnya tepung beras ya, Bu ya?
Nah, di dekat masjid itu ada yang jualan.
BPJS Kesehatan yang memang fasilitas kesehatannya itu tidak bisa memilih nih untuk levelnya.
Ini kalau misalnya emang lu rezekinya tahun depan misalnya lu main Limanas.
Sehingga hari akhirnya nanti 2045 Indonesia.
Dari pemain mudanya. Ya sayang aja.
Dalam riset yang dilakukan oleh Kompas misalnya juga menyatakan bahwa mereka juga akan berubah pilihan setelah debat tersebut.
Bukan pemain yang tiba-tiba tahun lalu baru tahun pertama, tahun kedua bagus.
Yang dihadapi oleh bangsa dan negara kita ini.
Pemain lokalnya BPJ harus step up ya. Jangan andalkan Ikram doang karena ya Ikram juga nggak bisa main 30, 40 menit.
Karena ada fungsi-fungsi di sekolah itu yang perlu kita lakukan adalah fungsi verifikasi ya.
Nah, panduan-panduan ini yang seharusnya nanti digunakan oleh pembentuk undang-undang.
Mungkin nggak akan improve banyak gitu.
Belum solusinya bagaimana, nggak tahu kan.
Bagaimana dengan waktu yang sependek mungkin kita bisa dapat hasil sebanyak banyaknya.
Karena biar bagaimanapun presiden ini sekarang menjadi pemegang kekuasaan negara yang tunggal ya.
Memerintahkan Abraham Damar Grahita untuk.
Mama almarhum, jadi aku pindah lagi langsung ke Sukabumi sih sebenarnya.
Yang dapat berdampak pada sektor dan industri tertentu.
Ya, walaupun itu namanya bantuan sosial atau bantuan langsung tunai.
Begitu ada masalah, kita diskusi dengan pemerintah India.
Semua broker itu mau brokernya itu dipasangin robot.
Terus ada nama-nama seperti.
Tapi dengan kelemahannya di pemain asing.
Karena tas mudah terlihat dan meminimalisir kecopetan serta tidak mengganggu pengguna kereta lainnya.
Karena Sultan juga lagi.
Belum kalah ya 11 pertandingan terakhir.
Tapi kita hitung kembali nih dengan cara yang rasional, yang dengan formula.
Satu sampah basah itu dari dapur.
Harum ya kalau gue melihat sesuai dengan namanya, walaupun.
jQuery ini didatangkan emang khusus.
Selain itu, BPS menyebutkan bahwa.
Bahwa semua kami berhak juga mempermasalahkan undang-undang.
Pakai nikmat, keluar-keluar nggak nikmat. Oh iya. Aduh, aduh.
Karena tadi setelah diterapkan dalam beberapa kali pemilu.
Berikutnya ada saham PTPP yang kita lihat juga seharusnya menikmati.
Supaya partai politik di parlemennya tidak terlalu banyak.
Cutting-cuttingnya bagus banget di Hang Tuah.
Menurutnya, semakin tinggi tanggung jawab, maka harus semakin tinggi pula perhatian dari negara terhadap mereka.
Karena market juga mempertimbangkan bahwa kalau satu putaran berarti ada waktu ya.
Jangan kita bicara populasi jumlah teknologi atau gadget atau handphone sangat besar.
Terus kita harus ganti wardrobe dan ini tuh kayak Della selalu kasih kemudahan.
Misalnya contoh, saya ikuti tadi satu media.
Iya, terus kenapa pindah lagi ke Jakarta gak betah atau gimana waktu itu?
Ya, Kenneth Romley oke di game ketiga ya.
Dengar-dengar kue ini sempat viral. Jadi sebelum kehabisan, kami ke sini duluan. Harganya Rp6.000.
Informasi biasanya dari pihak perbankan hanya berupa fitur yang dikirimkan melalui SMS.
Setelah Indonesia Patriots dia beres, dia tuh lusanya tuh seminggunya dia latihan sama UPH gitu.
Indonesia pun dipastikan menelan rugi hingga triliunan rupiah.
Tapi melihat dia menjadi Euro.
Pisang diberi isian selai sarikaya.

Bahwa mereka telah mengembangkan kondisi diabetes itu.
Jadi kita akan tujuannya mengedukasi masyarakat, khususnya di daerah Melayu, Medan.
Terus juga lihat pemain asingnya pun.
Tetapi belum mendapatkan informasi karena penyidik yang menangani kasus Maria tidak berada di tempat.
Kalau mereka senang, toko saya senang, konsumen saya senang.
Jauh-jauh dari Bekasi, Tambun.
Gue bisa jawab Bima Perkasa Jogja ya.
Itu kan sejarahnya adanya di Indonesia.
Pas nendang penalti, kan emang dulu kan nendang sampai sekarang lah, nendang masih pakai kaki kiri. Lah?
Membuat PJ ini menjadi tim yang.
Atau kita bilang bahwa ya, ini yang menjadi indikasi yang kita namakan dengan tadi window dressing.
Kalau lu lihat catatan scrimmage nya tuh 10.
Ya secara squad mereka cukup solid.
Vincent Manahem. Tadi udah sempat gue singgung bahwa kita take di Hamin 1 jelang tip off IBL.
Netizen itu kan dapat data dari Telegram ya.
Dengan baik, yaitu karena memang common.
Ataupun lolos dari pemeriksaan kredit online gitu.
Juga kerap mengalami hal yang sama. Pernah waktu itu nyari dompet di lemari, cari-cari.
Tembakannya juga yang masih sharp.
Cuma kita mainnya udah lose.
Mengirimkan hingga 16 personel pasukan pertahanan ke Timur Tengah tahun depan.
Mulai dari melompat, berlarian, memanjat, merayap, meluncur menggunakan flying fox, bahkan bisa bertarung ala pesumo dengan hamster ball.
Apakah saya memang mampu melaksanakan tugas itu atau tidak.
Karena memang kasus ini sudah berulang kali terjadi.
Sepanjang playoff kan hanya sekali.
Nah, kalau kita lihat kan porsi-porsinya itu adalah dari apa yang sudah diputuskan hakim, pertimbangannya adalah kata mengamankan saja itu sudah dimaknai negatif.
So far sih gue gak ada melihat chance ya.
Baik, Kang Saan, bisa digambarkan nanti seperti apa desain pemilu berikutnya.
Ini penjualan masih sepi.
Pertama kali ketemu lu tuh sebenarnya pas lagi event yang gue bikin ya?
Ketua Umum Indonesia Adventure Travel Trip Association Nur Hidayat mengkhawatirkan kondisi ini.
Adalah anggota Gamelan Dananda, John Cheong Holdaway, yang mendaftarkan Saudara Sound System.
Terus gue ngomong ke Yesaya, gue tembalin.
Indonesia bisa bertahan karena struktur ekonomi Indonesia.
Tapi ada sebagian juga di Sumatera Utara.
Dan dia juga udah pernah punya pengalaman ketika bermain di Indonesian Patriots dan harusnya.
Salah satunya mungkin bisa mempertimbangkan menggunakan.
Di Indonesia ada banyak komunitas Star Wars.
Saat ini Fajri dalam pengawasan dokter spesialis penyakit dalam dan gizi.
Maksudnya levelnya pasti segitu juga tuh. Iya.
Ditambah mungkin main di Paris dan rata-rata orang-orang Gini itu kan banyak tinggal di Paris.
Dengan cara apa pun, dengan cara apa pun.
Waktu si Coach Gibi masuk tuh ya.
Di sana nggak ada ya istilah-istilah babi ngepet ya, Mbak?
Informasi tentang B atau C jarang sekali ada di sana.
Jadi kayak ada enak gak enaknya sih. Iya.
Kalau pemakai itu hendaknya direhabilitasi.
Rasanya pun manis-manis gurih.
Kalau kita kan di sini gampang ya untuk nyari warteg dan lain sebagainya.
Artinya jangan, walaupun ini sebagian besar adalah kealpaan dari nasabah ya.
Kalau kemarin Satria Muda ya mau gimana lagi ya.
kalau di area backcourt gua nggak terlalu nggak terlalu apa nggak terlalu pusing lah ada brandon yuda ada hanzo
Berarti di Sukabumi rumah siapa tuh bro?
Antara tahun 1970 dan 2000.
Apakah sudah ada rencana untuk relokasi? Mereka akan direlokasi di mana sementara, Pak?
Apalagi ketika di Indonesia Cup kemarin dia.
tak ada yang akan memperbaiki
Selain itu, saat pemilu biasanya pemerintah mengeluarkan anggaran untuk proyek-proyek infrastruktur.
Itu yang ada, bukan membolehkan sepeda road bike itu boleh masuk ke jalan raya umum begitu.
Enggak sih, cuman secara mental iya kaget sih karena anak-anaknya tuh benar-benar bersaing banget di situ. Pas latihan juga emang benar-benar ngotot.
Menikmati makanan khas Sunda tidak lengkap tanpa sayur asem.
Ketika dia udah datang, dia udah persiapan.
Mereka melihat pada ekspresi calon presiden.
Jadi kalau dilihat dari total percakapan hanya 12 jam dari kemarin ya, itu ada 257.999 percakapan.
Jepang sudah lebih dulu menerapkan makan siang gratis bagi para siswanya.
Ada juga yang memperhatikan program.
Ya, banyak yang lebih prioritas membangun pasar tradisional, pengembangan UMKM.
Dari anak-anak Prawira, terutama ya dari offense-nya sih. Kalau defense mungkin ngaruh sih ya.
Dan gue cukup amazed dengan Reza sih. Gue harap dia bisa konsisten ya di apa namanya, di ketika bermain di Jakarta nanti karena dia sangat membantu Pelita Jaya sih.
Satu pemain heritage yang cukup menarik.
Bisa terlihat dari beberapa game yang sudah dia jalani.
Menyatukan pileg, terutama DPR RI dengan presiden.
Agar nantinya jika terjadi situasi darurat dapat segera mengevakuasikan diri.
Iya. Dulu kalau bapak.
Masing-masing dibentuk bergelombang.
Makin diintegrasikan dan gampang.
Joshua Otto ini kan secara tembakan juga gak jelek jelek amat gitu.
Mulai dari pendaftaran, ada verifikasi baik administrasi dan faktual.
Nah, bahkan kalau di Eropa sana itu kita bisa cek.
Karena koreksi kalau gue salah kali ya.
Wah, Tangerang asli nih. Ini warga Islamik nih. Perbatasan Islamik nih.
Pilihlah produk yang aman dan bersertifikasi.
Jadi membangun kawasan di Jakarta punya Klender tahun 90-an perumahan Klender.
Iya. Makanya kalau ngomongin most improve kayaknya nggak cocok ke dia.
Pekerjaannya dengan sangat baik menurut gue gitu.
Jadi barang-barang ini memang ketutup lemari, terendam selama 10 hari.
Berhubung semua permainan sudah puas saya coba di sini.
Oh enggak sih, kita cuma staycation di sana.
Ribuan masyarakat dari sejumlah kalangan berkumpul untuk menyuarakan aspirasi dan amarahnya.
Murni merupakan bentuk penghormatannya kepada orang tua.
Berarti memang harus mengatur dengan sangat rigid dan detail ya Mbak terkait dengan rencana kelahiran kemudian setelah melahirkan.
SM tuh kalau UPJ kemarin gue gak tahu ya emang di device gue doang atau enggak.
Nah, itu yang akan jadi pertanyaan gue di musim depan.
Kalau vaksinnya tidak berubah dari rencana.
Atau luka karena kena cakaran kucing.
Jadi tukang pukul ya X factor lah.
Namun kasus ini menunjukkan bahwa perundungan masih menjadi mimpi buruk bagi dunia pendidikan Indonesia.
Dengan mendidih terus gue siram segala macam.
Diantisipasi oleh penumpangnya supaya untuk bisa mesan lebih dahulu seperti itu sih.
Dan Kevin Yonas terus juga gak main sama sekali gitu.
Betul, ya, merata di seluruh prefektur.
Dijadikan sebagai tameng oleh pelaku-pelaku utama yang mengendalikan illegal logging itu.
Masjid ini dibangun pada 2010 lalu dan selesai 6 Desember 2013.
Dari pihak Transmart Cilandak sendiri, bagaimana untuk mengurai adanya nanti ada kerumunan.
Dan gue harap sih mereka bisa lanjut ke fase selanjutnya lagi sih.
Terus jadi resepnya turun temurun.
Tiba. Belum lagi harus cerdik saat menghadapi pihak Ditjen Bea dan Cukai di bandara agar kocek yang
Tahun lalu ya, yang kalah dari Jamar.
Ini apa yang salah, apa yang rusak.
Triple champion tuh cukup besar ya.
Apakah di pemilu-pemilu sebelumnya juga pembahasan ini ada dan tidak konkret juga jawabannya sampai sekarang?
Siapa Dipoy, Six Man dan juga Most Improved.
Ini gue beralih sedikit ke Pelita Jaya.
Kalau kita lihat perjalanan Irak kan sampai saat ini.
Yang jelas itu satu Gervin.
Dan juga kan apalagi pelatihnya PJ sekarang kan juga bisa dibilang pelatih topnya di Australia.
Kira-kira tim-tim yang di luar Pulau Jawa seperti NSH, Bumi Borneo.
Dari sisi investasi, menurut Reza Priyambada,
Kemarin gue masuk ke Amrik, terus gue di downgrade ke kelas 9 lagi.
Meskipun saat ini pandemi sudah melandai, namun nampaknya daya beli masyarakat belum kunjung menguat.
Aliansi Kesehatan Pedesaan Nasional.
Jadi tidak bisa dikatakan PNI menang.
Sebelum kelahiran biasanya termasuk biaya kontrol ke dokter, vitamin, dan juga kalau misalnya sang ibu itu mengalami masalah kesehatan sehingga harus berhenti bekerja.
Gue melihat dia mempercayai.
Saya mulai dari lonjakan Pak yang menjadi perbincangan, Indonesia mencatat rekor tertinggi di dunia.
Setelah itu klubnya masuk playoff.
Itu akan menjadi sulit dikesampingkan.
Gue kan main di Jets itu waktu gue SMP kelas.
Banyak di beberapa negara yang juga deket banget, waktunya sempit banget sampai nggak tidur.
Sebenarnya Caleb dan Ius tuh ketika.
Uu ITE itu kan bukan hanya yang membuat.
Tapi kalau misalnya lihat dari peran Mike Dunbar ya sebenarnya nggak jelek-jelek.
Dan mereka sudah punya mekanisme bagaimana membantu nasabah-nasabah yang merasa dirugikan.
Terus kemudian tahun kemarin di Hang Tuah.
Server sebelumnya terganggu saat pembuatan akun.
Takutnya useless nanti di musim depan atau di next 2 atau 3 seasons gitu.
Mungkin itu aja, Chen, yang kita bahas di episode kali ini.
Metalurgi, dan juga simbol, dan juga di bungkusannya itu.
Tak hanya ayam balsem, ada juga olahan ceker ayam yang pedasnya juga bikin lidah kita menari-nari.
Hari ini masih bersama gue, Vincent Manahem dan Abo Christian.
Sampah yang kami angkut dikumpulkan di sini.
Kita melakukan penelitian, kita melakukan riset gitu kan.
Tujuannya untuk berbagi informasi sekaligus ajang silaturahmi para pemilik anjing jenis ras besar tersebut.
Yang kedua terkait dengan proyek-proyek investasi pemerintah.
Apakah itu juga jadi alasan ketika
Tapi mungkin komentar gue ya Anthony Bean is Anthony Bean gitu. Gue.
Membimbing dan mendampingi para terpidana mati.
Kini pasca Covid perlahan mulai ramai kembali.
Tapi kalau misalkan, oh, perkumpulan atau organisasi yang bergerak di bidang-bidang berbeda.
Ya, kalau kita menggunakan situasi hari ini ya, karena saat kami mengajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Pemain asing ya, ngomongin pemain lokal.
Kalau misalnya ya memang itu dikabulkan.
Ya, dulu kan belum masuk ke dalam sistem perekrutmen kerjaannya.
Walaupun sekali lagi ya ini juga bukan berarti Arigi secara poin jadi menurun jauh gitu.
Mayoritas anak anak muda ada di Partai Garuda.
Iya, iya benar. Dan ini buat info buat teman-teman semua, sebenarnya kita udah lama mau ngundang ini orang.
Nge-pick dia di second round gitu.
Maksudnya dari cara dia, apa namanya?
Praktek yang serentak semacam ini korbannya.
Apalagi game game yang lawan Arab tuh cukup seru karena Arab banyak trash talking ya.
Adam, juga Mas Haris Sukandar, semuanya saya panggil Mas ini kecuali Pak John, dan juga Beli Ogi.
Di lanjutan episode sebelumnya, sekarang kita akan ngomongin di bagian kanan atau bagian kanan dari playoff IBL.
Selain Hafiz, ini orang sama satu lagi ya, ada Marcel Bonfield tuh.
Nah, kalau kita lihat di kasusnya Arif Rahman, karena ini bagian dari informasi berjenjang yang disampaikan dari Sambo ke Hendra Kurniawan.
Anak kedua dari pasangan Kaswan 50 tahun.
Tapi nanti harus pilih yang ini ya. Gitu. Jadi.
Dia salah satu yang juga kita dapat saran dari banyak followers ya untuk kita wawancara gitu kan.
Cukup step up ya. Walaupun.
Jadi begini, kalau buat saya ini perlu dicatat ya, walaupun misalnya kalau mereka melaporkannya ke Bawaslu.
Maksudnya 4 tim yang calon terbesar menurutku untuk masuk Big 8 tahun depan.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
Walaupun secara usia tim masih baru ya.
Merintis bisnis dengan modal 4 juta rupiah.
Dari mulai calon presiden sudah diuji, apa dia kompromi atau tidak pada etika. Oke?
Tapi ada lah dikit-dikit kali ya. Tapi kemarin gue liat pemain asingnya.
Mbak Nisa, berdasarkan hitungan Perludem, berapa ambang batas yang ideal?
Itu sih kalau dari gua, Prawira is back menurut gua.
Tadi berarti lu pas lu masuk si temen lu ada ini ya, si siapa? Gavin Ibrahim ya?
Akhirnya memupuskan harapan kita semua kan.
Pola makan yang tidak terkontrol saat Lebaran.
Saya sudah 3 tahun berturut-turut mengajukan rencana undang-undang narkotika dalam prolegnas.
Keterlibatan Pak Firly dalam penanganan kasus ini berupa pemerasan.
Belum pernah melihat dari game si Royce lah ya.
Bakpia. Kisah ini bukanlah sekedar tentang nikmatnya buah tangan.
Nah, masalah yang ada ini saya lihat sebenarnya masalah pesepedanya.
Terus si Bolden juga gitu kan.
Banget, apalagi ada Rastafari juga. Rastafari juga.
Saya rasa mahal atau enggaknya itu relatif ya.
Karena situasi di rest area ini sedang penuh, itu artinya juga harus bergantian.
Selang 4 hari kemudian, Presiden Joko Widodo mengirim surat kepada DPR mengenai calon Panglima TNI baru yang akan menggantikan Laksamana TNI Yudo Margono.
Rika Pak Suyen niku ya rada ngono.
Metode Mind Power yang Rajanti tekuni sudah ia ajarkan melalui berbagai seminar dan pelatihan.
Dan bekerja sama juga dengan para pegiat personalia atau human resource di perusahaan.
Saya langganan sini itu yang saya sukai cuma lekernya.
Ini kan boleh dibilang jedanya terlalu lama ya.
Udah bilang ini sudah dibahas 60 tahun. Lah, KUHP itu baru dibahas 4 tahun, Mas. 2015 ke 2019. 60 tahun itu draftnya. Nah, kalau kita mau bahas draftnya nih, Profesor
Yang ada sedikit percikan-percikan.
Mereka bisa berusaha untuk atau menyadarilah kesalahan gitu.
Dengan masuk di tim Kesatria Bengawan Solo nih, gue melihat dia ini.
Saya pikir yang terpenting hari ini harus kita ingat ada pembangunan dan perubahan besar-besaran di kawasan stasiun Manggarai ya.
Let's say dia punya pekerjaan sampingan sebagai guru yoga gitu misalnya.
Saya masih berusia 30 tahun, Mbak Nana.
Padahal masih ada 4 starter yang bakal balik lagi tahun depan.
Hingga saat ini, produksi bakpia Lestari masih ditangani keluarga dan kerabat dekat saja.
Tapi setelah sudah masuk seri terakhir.
Ketika PJ itu bermain melawan Broncos itu kan.
Wah, keren ya, ternyata gamelan bisa dinikmati siapa saja dan kapan saja.
Ya mungkin ya itu masih semangat anak muda kali.
Di 3 game ini Ius yang paling bagus gitu mainnya.
Dan terakhir, ada kawasan terasering yang berundak-undak dengan ornamen berwarna-warni.
Dari Bumi Borneo Basketball karena gue lihat dia jadi starter terus ya.
Bukan, karena role dia itu banyak yang bisa ngisi.
Atau Mas Hani hanya lari ke sana kemari dan sebagainya begitu?
Di Pasar Kumbasari, pembeli bisa tawar-menawar harga, tidak seperti di toko oleh-oleh modern.
Untuk comeback di seri pertama ini.
Kalau misalnya kita lihat dari 2009 misalnya, itu 2,5% naik hingga 4% di pemilu 2019 dan juga 2000.
Game game sebelumnya kali ya. Kan mereka sudah menjalani tiga pertandingan berarti ya. Eh, apa dua?
Saya pun tertarik untuk mencobanya.
Atau mungkin cara main dia.
Ya, jadi memang komplikasinya ada macam-macam ya. Mulai dari biasanya kalau yang masih ringan.
Oh. Ditawarin sama counselornya. Dia bilang,
Tumpukan buku menjadi salah satu korban penanganan banjir.
Pada masa lalu, mereka bahkan berbagi pegawai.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
Lihat mobil, mobil kami aja diserondol sama dia.
Salah satunya Ali Bagir yang masih belum.
Tapi akhirnya pertandingan menang PJ, jauh banget lah pokoknya.
Waduh, jelas ini bikin perih mata.
Gak ada untungnya juga lu dibayar ya?
Sebelumnya memang sebelum ada Trans Banjar Bekula itu digunakan untuk apa?
Sudah berapa kali reshuffle, ya saya diam aja.
Proteksi yang diberi oleh booster.
Kalau nggak salah fokus mereka di defense sih.
memang secara skillnya dia bisa mengejutkan keputusan yang lebih baik dari anthony allen dan
Dilihat dari sisi hukum, berdasarkan pasal 68 Undang-Undang Ketenagakerjaan,
Kak? Enggak juga sih, emang pengen ke 70.
Sampai 3 September tuh pertandingannya.
Cuma ini orang udah ada di podcast sebelah.
Tapi misalnya model kebaya Kutu Baru, model kebaya Kartini.
Dari 4 game yang disajikan di perempat final kemarin.
Berarti target Amerika 2 tahun ya, Cak?
Seperti tengah berdoa dan menenangkan diri.
Dia beberapa juga dikasih kepercayaan sama coachnya buat jadi as a starter.
Biru Jakarta dan biru Bandung.
Mencapai 21,8%.
Ya, apa yang disampaikan Mbak Nini saya kira adalah pertama bahwa
Saya berpendapat amandemen itu harus dilakukan lagi.
Jadi semua yang kita dapat fasilitas itu semua CSR dari bank.
Kalau ngepur dulu di awal udah kalah 4 kali mau bingung, Pak.
Dan mungkin bisa 7 sampai 8 kali lebih tinggi dari yang pertama kita kena di first wave.
Itu boleh dikatakan juga menjaga stok pangan mereka ya, khususnya beras ya.
Mungkin kondisi ramainya itu ketika.
So far sih kayak gitu sih kalau yang gue lihat ya.

Mungkin kita terakhir itu di apa ya, ABL 2019.
Orang bule mengatakan necessary.
Betul. Nah, jadi karena adanya undang-undang tersebut, jadi setiap sekolah itu dia memiliki komite makan siang istilahnya.
Sebenarnya kurang tepat, Mas.
Kemudian pemberian izin untuk penyelenggaraan event berskala besar.
Daripada ada korban mati lagi kucing kan, lebih baik kita mencegah.
Apa sih dok yang harus dilakukan agar kebiasaan apa yang harus kita bangun?
Atau justru mesen mungkin ke teman teman WNI yang lain yang hobi untuk masak?
Mungkin dari Prawira sama Pelita Jaya kali ya.
Maupun penyedia jasa penyewaan kendaraan tersebut harus memperhatikan sejumlah hal yang penting.
Saya pun sampai di tempat tujuan pertama, yaitu Telaga Saat Puncak titik 0 km Sungai Ciliwung, Desa Wisata Tugu Utara pada pukul 9.
Jadi mereka Anthony Bean bisa ngebantu pemain-pemain itu sih.
Oh, coklat, kadang yang itu pakai meses.
Syamsir Saibi, seorang pensiunan berusia 79 tahun,
Ada berbagai macam model money management.
Jadi ditata, potong kondenya itu rambutnya itu yang ditata.
Jadi bagaimana kita bisa mengemas sesuatu yang sifatnya substansi itu dalam sebuah kemasan yang menarik dan dengan platform yang paling tepat sesuai dengan sasaran.
Lalu ada Android Club dari Singapura.
Lantas, bagaimana menurut Anda? Mardika Utama.
Saya share di FB, di media sosial, di Instagram, segala macam, Twitter juga.
Cold. The weather so chill, chilly, willy, penguin feather roll. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam.
Nah, selama gue nunggu itu, gue di satu ruangan sama pelatih gue itu.
Khususnya terkait dengan undang-undang pemilu ini, Mas.
Hang Tuah posisinya sekarang sebagai underdog lah.
Oke, Pak Gema, kita berbicara soal investasi di forex.
Cukup gagal total juga. Mereka kalah di.
Bisa jadi opsi sebenarnya untuk menjaga seorang.
Di Ya menitnya nggak banyak soalnya.
Anthony Bean ya, jangan dilupakan itu.
Kalau saya melihatnya begini, fakta itu adalah ibaratnya seperti
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pecinta atau para pendengar setia Abbas Talk.
Dan ini juga hal yang bagus buat Rans.
Sebenarnya kalau misalnya kita lihat based on game 3.
Reza optimis jika pemerintah yang baru bisa berkaca pada pengalaman pemerintah sebelumnya.
Dan juga Bapak Suhana Lim atas penjelasannya.
Dari sisi postingan, jadi orang yang ngeposting terhadap tiga kubu tersebut ternyata sebenarnya hampir mirip jumlahnya pada saat debat.
Walaupun gue juga cukup buta dengan kekuatan Bayern Munchen.
Pemain asing yang bisa, yang punya keinginan untuk memegang bola lebih lama aja sih gitu.
Masalahnya adalah tindakan penambangan pasir laut itu berdampak pada lingkungan.
Mencapai 322 miliar batang.
Apakah ada kesulitan atau ada tantangan mengkomunikasikan itu semua karena mungkin setiap daerah punya treatment yang berbeda, kebutuhan yang berbeda juga.
sempat mengalami pasang surut usaha para perajin ini menanggung perusahaan
Partai besar memilih untuk menaikkan PT begitu ya.
Penanganan banjir oleh pemerintah daerah melibatkan pemerintah pusat dan berbagai kelompok tanggap bencana.
Gitu sih paling. Gua.
Kenapa Gibran kemarin itu dapat engagementnya seperti luar biasa seperti sekarang gitu.
Emang mungkin dia gara gara tinggal di Indonesia ya.
Agak disayangkan sih dengan apa namanya adanya cedera-cedera itu sih karena.
Buat Satria Muda kalau dia main gitu.
Kalau misalnya kita sebagai masyarakat awam gitu yang pengen berlatih ke sana, kalau kita nggak ada channel itu menurut lu lebih susah atau gimana?
Maklum, dengan jutaan database yang tersimpan, robot catur ini dapat menganalisis dan memprediksi langkah lawannya.
Di lokalnya. Mungkin kalau ngomongin shooter mungkin ada Dhani.
Bisa dimanfaatkan dengan baik di kubu Rans.
Itu betul-betul dengan satu pemikiran yang matang.
1 kilogram karak yang sudah matang dijual seharga Rp70.000.
Jangan lebih dari 1,5 derajat Celcius.
Padahal sebenarnya fakta di lapangan menunjukkan bahwa kenaikan biaya pendidikan tidak sama atau tidak linear dengan biaya inflasi.
Jadi kalau misalnya kalian nonton di TV sama nonton di lapangan beda ya.
Banyak yang sudah memprediksi bahwa debat cawapres atau debat perdana cawapres ini akan berlangsung seru.
WA saja, lebih cepat nanti ya. Silakan.
Pada pagi hari, sepeda motor silih berganti.
Perancis tidak diperkuat oleh Victor Wembanyama, lalu Frank Ntilikina juga yang cedera akhir.
Walaupun secara skill nggak terlalu skillful.
Dia bisa bergabung dengan partai-partai politik yang lainnya.
Dan boleh bermain sama heritage dan lokal naturalisasi.
Negara-negara lain memang sudah ada yang memperlakukan kombinasi ya Pak ya pemberian vaksin.
Sesaat setelah banjir mereda. Mereka.
Nah, ini saya beli alpukat untuk oleh-oleh dan alpukat ini asli dari Lembang.
Tiap tahun itu terjadi aktivitas illegal logging ataupun alih fungsi lahan untuk perkebunan gitu.
Nah, saat sidang di Mahkamah Konstitusi itu juga tidak ada alasannya gitu ya, karena kan DPR dan pemerintah juga dimintai keterangannya.
Itu yang menjadikan saya semangat untuk melanjutkan.
Para manajer investasi membeli saham-saham top.
Dan dia menurut gue cukup.
Dan itu harus dibuktikan secara forensik memang terjadi suatu masalah yang merugikan nasabah.
Untuk membiayai pengobatannya di rumah sakit.
Gue sebenarnya pengen nembalin tadi yang masalah Derek ya.
Ya minimal minimal tim scouting IBL nggak ngelihatnya di universitasnya itu lagi ya.
Bocah SD asal Dusun Bendung Rejo,
Nah, ronde 2 ini kan tadi ronde pertama disebutkan akan dilaksanakan di Ulaanbaatar ya.
Gue harap juga bakal harusnya pengennya sih 3 series sih.
Nah, sebetulnya yang ingin saya tanyakan ke Mas Hani itu adalah ini.
Pak Joni, ternyata kalau di Patuk, para pembuat bakpia ini tidak hanya di jalan besar saja, tapi ada sampai di kampung-kampung ya?
Di India, 6 kota sempat mencatat suhu di atas 44 derajat Celcius.
Mau playoff, semoga menjadi daya.
Selain itu ada juga korban jiwa, 13 kendaraan polisi dilaporkan rusak.
Namun khusus bulan April tahun 2022, impor gandum dari negeri Bollywood tersebut mengalami penurunan.
Apakah informasi kemudian orang tua dilibatkan bahwa.
Kak Ugi juga sering datang tuh.
Tadi sempat cedera ya apa?
Sekarang kita masuk episode ke-52.
Kurang lebih mirip, Chen. Gitu, kurang lebih.
Kalau gue dua itu. Kalau dari lu gimana?
Waktu itu SM juga menang dengan cukup besar.
Pendaftaran calon presiden dan wakil presiden.
Kebijakan uji coba jalur khusus road bike menjadi sorotan selain dianggap pilih kasih, beberapa pihak juga mempertanyakan perihal aturan.
Dan lokalnya tuh lebih ke arah sebenarnya lokalnya tuh nggak condong, nggak terlalu ke brand, tapi lebih ke merch band lokal.
Erick berharap selain meningkatkan pendapatan Freeport,
Bantuan pangan beras CPP adalah bukan merupakan bagian dari bantuan sosial reguler.
Menjaga beberapa dari big man big man.
Dia kan tidak ada paspor, tidak ada surat-surat, semua masuk ke sini kan.
Dan kalau merujuk ke FIBA ya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Tapi juga kemudahan mendapatkan tiket.
Namanya banyak ABCD, tapi ya dia dia ngelakuin apa yang dia harus lakuin dengan membawa Pelita Jaya.
Karena saya bakal kerja di dunia itu juga, jadi saya tidak tanggung jawab.
Maka akan bisa dibubarkan melalui Mahkamah Konstitusi.
Nah, jadi dalam proses pembentukan keramik gerabah ini menggunakan salah satu alat yang bernama perbot atau alat putar ini.
Mereka pantas untuk dimasukkan ke nominasi ini.
Mengemploy atau memperkerjakan satu nutrisionis secara tetap.
Yang pertama adalah asuransi kesehatan yang sifatnya kumpul.
Nah, kalau gue pribadi sih ya sebenarnya gue itu gue lebih cenderungnya ke merchandise.
Supaya dapat game satunya gitu. Iya.
Tarif penyewaan iPhone sendiri berdasarkan jenis yang disewakan.
Ada mereka main di area abu-abu, nanti yang awalnya jualnya robot jadi penitipan dana.
Ya mungkin pertama Satria Muda Pertamina yang.
Apalagi KPK kan terlihat sangat lemah.
Walaupun dengan usia yang masih under 20 itu.
Sebelum menjadi pemilik online shop yang sukses seperti sekarang, perempuan dua anak ini mengawalinya sebagai reseller.
Dia tenang banget, nggak gerasak gerusuk.
Jadi setiap tahun pastikan ada nggak aset yang bertambah atau ada nggak utang yang berkurang.
Tetapi kalau memang Tuhan sudah mengkaruniai anak tersebut terhadap keluarga ini, ya memang dia harus mau.
Terletak sekitar 14 km dari alun-alun Purwakarta.
Kalau kita ngikutin Euroleague sih mungkin kita tahu semua, Cen.
Lalu kemudian juga dilanjutkan dengan one way dari 72 Cipali sampai kilometer 414 di gerbang tol Kalikangkung.
SM divisi merah, sementara Hang Tua divisi putih. Ya.
Udah tahu role mereka di dalam tim tuh.
Bersaing untuk peringkat sih karena peringkat.
Dan menggantikan salah satu, ya digantikan oleh salah satu pemain yang cukup solid juga sejauh ini.
Sesudah direview ulang dengan kamera yang ada ya.
Biar tetap semangat, makan pecel.
Kebutuhan yang menyenangkan atau bahkan keinginan.
Di level SMP, SMA, bahkan hingga kuliah gitu.
Diperkirakan ini akan selesai kurang lebih sebelum maghrib atau pukul 5.30.
Peluang inilah yang dilirik oleh Dewi dan mendiang suami pada tahun 2009 lalu.
Negara ambil bagian dalam kerangka kerjasama ekonomi Indo-Pasifik ini.
Untuk membenahi lapasnya, mengontrol dan mengantisipasi kejadian.
Mungkin strategi apa yang.
Nextnya kita mungkin bergeser ke tim-tim kali ya, Bu ya.
Solusinya ya kami ini kan lagi di ini kan.
Praktis cuma Foster sama Arki doang sih yang main bagus gitu.
Aksi yang dilakukannya bisa menjadi inspirasi bagi generasi seusianya.
Telepon pemadam kebakaran 13 menit.
Tadinya gue nyari dari 5 tim.
Dia yang terbaik gitu, dia yang terbaik saat ini gitu.
Dia jadi kapten sekarang semenjak peninggalan si Vasilije Micic ini, pemain Serbia yang pindah ke OKC gitu.
Buat fotoin. Mereka tuh seneng-seneng banget deh difotoin dah.
Itu kan disampaikan ketika dia melihat CCTV yang di laptopnya Baiquni.
It's a good sign buat Kelvin sih menurut gue.
Jadi di awal mungkin karena kita bisa merevitalisasi dengan APBN, silakan dimanfaatkan.
Dan ya harusnya Prawira juga mempersiapkan hal yang oke sih.
Tapi saya yakin sih tahun ini akan bisa.
Jadi sebenarnya kalau dari segi
Hangpo sama Evos, Arki nggak dikasih menit.
Karenanya prosesi pemercikan air ini kepada calon mempelai wanita ini.
Ya, Eurobasket 2022 jadi MVP.
Mulai dari kemudahan akses pasar, besaran nilai tarif masuk, hingga fasilitas perdagangan.
Tujuh negara ASEAN termasuk Indonesia dan Amerika Serikat.
Kenapa kemudian Kementerian Kesehatan mengambil langkah itu, Pak?
Maksud gue jadi alarm juga maksudnya buat Vincent kalau ya lu harus bisa compete gitu dengan yang lain.
Ya sepertinya tahun-tahun sebelumnya tuh kita nggak pernah nonton gitu.
Juga masih belum konsisten. Tapi.
Final. Iya, udah cukup oke.
Tentunya dengan harga yang kompetitif.
Punya standar pelayanan yang sama.
Itu mengalami kerusakan sedang sebetulnya.
Biar ada match up match up yang seru gitu.
Secara sizing juga kita nggak terlalu jauh juga kok.
Itu skor kredit kita nggak dapatkan, tapi yang jelas adalah kalau kita melihat data dari.
Pada sidang Mahkamah Konstitusi Jakarta 5 April 2025.
Gue kaget dong, gue kayak, oh ya udah, gue buka shooting shirt gue, masukin jersey, gue masuk lapangan.
Hingga peeling atau eksfoliasi.
Di Amerika. Jadi gue sih.
Main Seaba. Terus gue sempet di Chiang Mai itu yang Asian School Games yang ketujuh.
Superior ya, superior. Nggak begitu superior seperti tim-tim dari Spanyol misalkan, dari Turki atau dari satu lagi. Ya, Turki.
Adu debatnya itu argumentatif di mata netizen gitu.
Didatengin gitu, ada yang dari NSA, ada yang dari apa sih namanya West Bandit gitu.
Dalam kisaran 4,7 sampai 5,5%.
Hingga 90% pada 2 minggu lalu.
Kalau misalnya mau ganti pemain asing, mungkin menurut gue waktunya ya di jeda ini gitu.
Kalau memang ini dilakukan.
Membuat leker gajahan ini disukai berbagai kalangan.
Masih jago, lu masih jago gak main futsalnya?
Itu ekspektasinya cukup tinggi juga sih kalau nggak salah ya.
Sejujurnya kayak yang ketika lawan Bali juga Oke juga. ya oke juga sebenarnya.
Sebelah sana. Dan bisa dilihat di sebelah sana juga ada CCTV. Jadi sebenarnya
Nah, biasanya ada yang sakit, ada yang tidak dan sebagainya.
Melawan Persebaya pada 1 Oktober malam.
Yang merupakan warisan budaya bangsa.
Ya, tulisan ibu yang satu ini hampir sempurna.
Pintu gerbang orang masuk dan keluar di Jakarta begitu dalam konteks apa.
Salah satunya adalah dari tokoh masyarakat Sabang, pulau paling ujung utara di Indonesia.
Tidak bisa menjawab kebutuhan dari Coach Joko. Nah, tapi kalau ini Amir William.
Dan mereka yang masuk dalam konteks sebagai penyidik sudah punya pengalaman.
Perlu ada penggerakan atau harus digerakkan.
Dengan konsep arsitekturalnya Art Deco tahun 1928.
Apa namanya, pesanan.
Tapi semakin ke sini kayaknya kita sering kali dengar ada tanggul jebol.
Apakah kita sebagai pasangan muda.
Mungkin yang tos ke wuh kayak gitu ya, yang seneng-seneng.
Nah, ini kan di suasana Ramadan seperti ini pengetatan atau restriksi dilakukan.
Tentu kan harus lebih banyak yang diberikan.
Jadi perlu kita ketahui bahwa kondisi Jawa Tengah ini secara daya dukung lingkungan tidak baik-baik saja seperti itu.
Di musim lalu dengan gampang untuk Prawira.
Hingga dinding rumah terpaksa dijebol.

Bermain bersama kelinci. Tarifnya Rp20.000 per orang. Di Rabbit.
Kita bantu bumi supaya tidak makin panas.
Siapa nih yang kira-kira bisa dikorbanin?
Tahunnya ya udah bakpia, ada bakpia lah gitu. Iya.
Sehingga nanti perbankan pasti akan membantu bagaimana memproses kasusnya.
Ketika dia bisa membuktikan permainannya dia di Bali, di apa? Bima, BP, B, di BPJ. BPJ.
Karena kemudian berlatih bersama-sama, sering kali Ngerso Dalem sebagai pangarso, Simbah sebagai palatih.
Kenapa kita nggak lebih saling mendukung?
Itu baru beberapa dari hal teknis yang lain ya.
Ini sih mungkin Winston lebih agak kritikal karena posisi dia.
Nanti. Udah nggak ada Damar.
Dan itu ya Yogi Chan cukup ngebantu gitu.
Oke, itu PR bagaimana kemudian tidak ada lagi keterlambatan pembayaran untuk para nakes.
Baik Dewi maupun Della sama-sama mengenakan uang jaminan.
Nama-nama seluruh semua pemain IBL lagi.
Serta penghapusan kemiskinan ekstrim 0% pada tahun 2000.
Kalau saya sih sangat enjoy dengan pertandingan-pertandingan yang disajikan.
Kan banyak juga kan orang netizen ya, netizen yang ngerti bahasa Inggris dengan bagus kan bisa. Ya.

Tetapi memang ditemui cacing di lambungnya.
Tadi aja dia finish kalau nggak salah sebagai top scorer.
Ketika untuk di musim ini sih karena.
Dalam memimpin bangsa dan negara.
Karena jujur aja gue gak ekspektasi begitu besar ya kepada Leicester.
Lu nonton nggak? Gue nonton sedikit sebenarnya.
Pemadam kebakaran itu langsung sampai di belakang lapas tersebut.
Atau lu kalau misalkan cukup umur, lu bisa cari sambilan kerja, terus lu nabung, ya lu beli brand yang lu mau.
Yaitu saat Hasan Makarim diminta mendampingi para terpidana mati.
Seberapa jauh petugas di sana mengklirkan area begitu?
Untuk punya menu Indonesia, walaupun chef saya bukan orang Indonesia.
Masih aman industri tekstil di Indonesia?
Ketika di sekolah bilang A pada anak, di
Tapi kalau kita ngeliat di Liga Mahasiswa sih oke banget.
Artinya satu daerah pemilihan ini kursinya hanya 6.
Kadang tuh gue yang pakai Sony sama.
Kalau momen sih setiap bulan tuh ada aja.
Itu ada waktu tunggunya juga, Mas Yuda.
Pemilu sesudah itu sudah agak banyak faktor berpengaruh ya. Kalau dulu.
Terima kasih untuk waktunya bersama kami di Prime News pada malam ini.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
Mereka melakukan latihan baris berbaris dan pengibaran bendera.
Apa ya? Dari lu apa Ji? Tim apa Ji? Kalau gue.
Mempertahankan gelar juara itu. Itu yang agak Yang agak berat gitu. Ya. Tapi ya kalau ngelihat lokalnya juga kasihan juga sih ngelihat Yuda ya. Kelihatan frustasi gitu loh. Iya. Udah dianya lagi nggak enak mainnya gitu. Terus ngelihat asingnya juga ya mungkin capek kali ya.
Karenanya saya ingin sampaikan kepada semua bahwa saat ini kita di persimpangan jalan.
Maksudnya ini the real pemain yang sangat dibutuhkan oleh PJ.
Kalau biasanya ditemui orang yang dari luar Jakarta.
Meski demikian, di Indonesia belum ada payung resmi asosiasi profesi ini.
Tanggal segini ada scrimmage, ya udah datang.
Sebenarnya ini satu langkah lagi gitu untuk kita lolos ke babak berikutnya bersama dua wakil Indonesia.
Inflasi pendidikan. Namun inflasi ini sebenarnya sudah bisa dihitung jauh-jauh hari.
Dia jadi secara keinginan tuh, ah, gue mending passing deh gitu.
Bahkan bis akap yang dulu nggak mau masuk ke sana, sekarang sudah mau masuk.
Di umur yang lu masih muda.
Iya, tapi testimoni dulu dong, Fauji ini pertama kali ya, Ji ya? Iya.
Beberapa potong iga disimpan di mangkok lalu disiram kuah kaldu.
Sekali lagi dua asing mereka ini Quintin Dove dan Jabari Bird akan menjadi kunci bagi mereka untuk berbicara banyak sih.
Namun tak sedikit yang akhirnya menyerah dan menutup tokonya.
Niat mau beli yang Tribun biasa terus akhirnya langsung upgrade gitu.
Tapi mama lu sendiri gimana? Dukung gak?
Uda Ferry, tadi telah kita simak bersama bagaimana pernyataan dari Bendahara Umum Partai Nasdem, Ahmad Sahroni dalam hal ini.
Ditimbulkan dari perang Israel Palestina adalah meningkatnya konsumsi produk-produk lokal. Jadi yang
Saya hanya nunjuk jari begini ke mulutnya begini.
Korupsi, kolusi, dan nepotisme pun ada dari tingkat nasional hingga tingkat desa.
Kemudian juga melihat dari usia masa kerjanya dia yang mungkin di atas 10 bahkan 15 tahun ya.
Beberapa tim ya, 5 tim gue nulis di tier 3.
Sehingga ketika anak merasa kesulitan atau bahkan terancam,
Menurut rencana, akan dilakukan pertemuan pada tingkat Menteri Luar Negeri di Dewan Keamanan PBB untuk membahas kembali isu Gaza di bulan ini.
Gue sih setuju, harusnya banyak positifnya dari sistem home away ini.
Dia pindah ke Hang Tuah.
Tapi sebelum kita berpikir.
Dan kalau seandainya ada radio yang rusak saja, Basun tindak sini datang dandani.
Kalau nggak salah ada lembaga penjamin dari lembaga penjaminan itu.
Itu menjadi PR yang sampai saat ini belum terselesaikan ya Pak ya?
Dia protes kenapa gitu ya.
Kekhawatiran sejumlah negara di dunia. Tidak hanya karena masifnya pertempuran yang disertai
Apakah kita memang perlu, Mbak, memiliki asuransi kesehatan?
Ya tadi sih, selain Nick Wiggins ya kedua asing lainnya si.
Ketika lagi bau banget.
Semoga tidak ada lagi musibah kebakaran ataupun musibah lainnya yang menimpa para warga binaan di lapas-lapas yang dikelola oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Saya waktu itu nggak jadi, udah dapat kontaknya.
Dia bilang ke gue tahun depan bakal jadi tahun lu.
Buat warganet, publik secara umum karena data-data mereka kan disebarkan. Ya.
Insya Allah mungkin aku ada kesempatan buat main di IBL.
Kayak dia harus di serve bener-bener bagus baru kayaknya dia baru enak dapat post play yang enak gitu.
Jadi Bapak, apakah Bapak merupakan salah satu penggagas dari Men's Food Club itu?
Cedera. Iya. Berarti emang dia bawa sial.
Setelah 8 kan abis itu langsung nyambung ke playoff.
Rio Hondo ya itu menurut gue ya memang pantas untuk dipilih ya.
Cuma kita nggak tahu nanti di musim depan gimana.
Data P3KE juga telah digunakan oleh 25 kementerian dan lembaga.
Saya kasih teman yang saya baru kenal untuk duduk di meja saya.
Arab yang memicu terjadinya perang kerap memakan korban sipil yang sebagian besar merupakan wanita.
Oleh karena itu, Indonesia patut bersyukur bahwa kita termasuk negara yang berhasil.
dan juga pemain pemain baru ya yang bisa menempatkan pemain pemain yang merotasi ini kan bisa diambil sekali aja kan jadi topnya di australia ya
Tapi di sana apakah gampang untuk mendapatkan makanan?
Justru yang menurut gue mereka tiba-tiba hilang.
Dengan waktu kerja mencapai 15 jam.
Tapi Bu, tapi mungkin kita sebelum jauh ke ngomongin soal Perbanas dan perkuliahannya si Promis, kita ngomongin pribadiannya dulu nih, Bu, mungkin ya.
Pas itu starter udah foul 3, dia ngeliat ke gue.
Dengan tema ini yang muda yang bersuara seperti itu.
Si ini Ruslan kan yang jadi badutnya kan?
Senator Partai Hijau, Sarah Hanson Young mengatakan.
Dan setelah itu tahap terakhir adalah.
Melalui aplikasi Koperasi Mitra Agro Abadi.
Jadi mulai dari apa sesuap nasi atau secuil roti.
Tapi di sisi lain saya sebagai pendamping ya.
Sehat, yang saya minta itu sehat, lancar perjalanan ya.
Tapi kalau punya duit banyak mah, udahlah beli kendaraan listrik.
Yang improve yang lebih gitu. Kalau Dani Ray kan kita udah lihat dari tahun lalu. Dari tahun

Biasanya memang sampah-sampah ini diangkut ke sini.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk. Kali ini kita kembali lagi.
Kayak ajang sportnya UMN lah gitu.
Jadinya udah ada kepikiran nih pemain-pemain yang mungkin akan jadi bisa berbicara banyak musim depan.
Ya, Mas Huda, apa sebenarnya BI Checking yang kini bernama Sistem Layanan Informasi Keuangan atau SLIK ini dan fungsi sistem ini seperti apa mekanismenya?
Yang kelima, dalam perjalanan saya 14 tahun di market, ternyata ilmu Astronacci yang menggunakan financial astrology dan Fibonacci ini sudah melahirkan ratusan trader yang berhasil di forex market dan bahkan
Banyak mengambil pemain-pemain veteran.
Terutama Prawira yang berhasil melaju.
Belum tentu mati malam ini, sabar.
Karena data yang di Oktober belum.
Instastory Abbas udah tahu juga ya.
Tapi kalau kamu mau masuk kelas 10, kamu boleh juga.
Nah, kedatangan itu udah diurus oleh masing-masing klub.
Fakir miskin, dan anak-anak yang terlantar.
Belum berkeluarga. Sekarang mengalami. Oke, mengalami ya. Pendapat Mbak selama mengalami sandwich generation ini gimana?
Mendingan kita next aja udah nungguin.
Dan resto yang buka dari jam 6 sore ini bisa menjual hingga 200 mangkuk sop buntut dalam semalam.
Jadi dari tahun ke tahun maka luasannya terus bertambah.
Salah satu pemain-pemain yang mengejutkan gitu.
Barang bukti menjadi petunjuk yang dibutuhkan tim penyidik.
Itu juga pendidikan ataupun juga kekerasan terhadap perempuan.
Nah, tapi kalau kenapa gue pakai New Balance karena
Juga buat teman-teman yang punya perusahaan.
Sejujurnya kalau misalnya mau ke Jamar dulu ya sebenarnya.
Nah, dari situ aku belum tertarik kan.
Karena mereka tidak terlalu terbiasa menggunakan fitur fitur yang dianggap canggih itu, Pak.
Dari Kebaya Goes to UNESCO mungkin bisa diceritakan kepada kami nih.
Karena kedua tim ini kemarin ketemu di regular season 2 kali.
Jadi ekor jas yang disampaikan yang dicatat oleh Mbak Anissa terbukti betul.
Selain itu, ada sejumlah konser musik yang terpaksa dihentikan polisi karena ricuh.
Karena kadang-kadang dari side job yang awalnya.
Ada beberapa dari segi taktis dan psikologis yang bisa diandalkan dari Coach Koko Heru.
Tapi punya persentase tiga angka yang bagus.
Dia nggak terlalu banyak apa namanya? Banyak ABCD.
Dalam 6 bulan mereka bisa buat dua sejarah nih harusnya.
Sources of income for criminals.
Sudah tidak bisa terima Bang.
Kita masih bisa compete.
Makanya dari masing-masing pasangan calon, capres cawapres ini semakin diperkuat, dipertajam lagi untuk tim atau ya timnya lah ya.
Lalu pemain naturalisasi dan pemain heritage.
Sekitar 1984, pasar ini dibangun bertingkat dengan 4 lantai.
Kemudian juga bisa mengenai juga bagi kaum muda usia produktif.
Perkenalannya aja masih pakai baju SMA.
Dan apa namanya, kalau ditawarkan pun saya pikir-pikir begitu.
Yonatan dan Greg sih sebenarnya diharapkan untuk melihat tim ini gitu.
Baik, tanggapan Anda Pak Suko dengan statement tadi Mbak Ninis.
Ini jam mainnya kalau di Euroleague itu.
Sebetulnya orang ngambil keputusan berdasarkan
Mungkin dari situ kali jadinya telat kan. Iya.
Nah, dalam sehari, warung ini membutuhkan 100 ekor ayam yang dipotong menjadi beberapa bagian.
Dan melihat dia compete di Asia.
Betul-betul verifikasi diterapkan.
Dan sistemnya mengalami masalah.
Ya kan kita nunggu Anda aja dari Bandung nih kalau.
Dan juga Samuel Devin yang akhirnya ke KB.
Hanya mereka siapkan service untuk menjual.
Tentunya kalau kita melihat dari perspektif kacamata investor,
Kompetisi ini untuk kita terus involve ya.

Jadi ya udah biasa aja ketemu sama Mas.
Kita. Nah, itu mereka juga.
Kenapa tidak disiapkan skenario roadmap untuk pendirian rumah sakit darurat, Pak?
Apakah dia berhasil atau.
Yang kedua adalah Muhammad Arigi. Kalau gue melihat Arigi.
Cukup khas ya di sini. Udah gitu namanya juga.
Bulan puasa, kalau tadi Mbak Dini bilang semuanya dikerjakan di rumah, sholat tarawih dan lain sebagainya.
Ada up and down-nya, tapi minimal bisa membantu lah Hans Abraham gitu. Gimana, Cen, kalau dari lu?

Cara dia ngelit di timnya juga itu.
Beberapa itu sudah dibangun, tapi Pemda nggak menyiapkan.
nah sampai dengan dua ribu dua puluh tiga tadi pak tony sampaikan sudah berjalan dengan itu ya
Hasil nekropsi dan patologi anatominya.
Atas kejadian kebakaran lapas ini?
Apalagi dia di Bali kan dia sempat masuk ke dalam nominasi rookie.
Bisa dibilang negara kedua.
Memicu munculnya beragam penyakit.
Dominan asin enak sih.
Tapi kalau misalkan kita menikmati Auk Cibeunying yang ada di kawasan Cicadas,
Tapi kalau mau nonton langsung juga bisa ya, karena PPKM juga udah nggak ada gitu kan, udah dicabut. Di teman-teman.
Maksudnya ngobrol-ngobrol gini kan pertama kali mungkin apalagi basket ya.
Akurasinya jelek jelek semua gitu. Makanya bingung juga sih jadi coach Dave gitu ya. Udah.
Apakah akan membuka iklim investasi yang jauh lebih sehat?
Sekompak itu dengan tanpanya Abraham ya, dengan tanpa ada Abraham gitu. Iya. Ya kan? Mungkin poin gue kehilangan.
Dan gue rasa bakalan jadi battle yang sangat seru banget.

Oke. Kalau untuk sekarang apa? Lebih banyak yang mana nih? Saya mau tanya soalnya dari sisi nanti beda nih.
Tapi nemu aja tuh Bang, ada yang kadang dikunci stang gitu kan.
SMA nya? Atau di Sukabumi itu apa smp kelas 3 atau apa tuh?
Ada unsur kesengajaan dalam hal ini.
Punya program ya. Baru aja mau ngomong. Iya.
Tapi secara pengalaman dan kedalaman squad nih.
Kenapa waktu itu kita ingin merevisi undang undang pemilu?
Misalnya menempatkan kunci kendaraan, kacamata, atau piranti lainnya di lokasi yang sudah ditetapkan.
Boleh dibilang cukup seimbang sama mereka.
Tapi di paint area dia serem juga di musim di Indonesia Cup kemarin ya.
Investor pemula maupun calon investor dapat mengikuti kelas-kelas yang diadakan oleh BI.
Pas nendang penalti itu beneran pas pengen nendang bolanya tiba-tiba kayak ketarik gitu di daerah paha.
Soal yang lain ngikuti di belakang saya.
Kan tadi kita kan nyebutin beberapa nama pemain yang bakal rising nih di musim depan. Nih ada
Sepanjang tahun berjalan 2023, level terendah IHSG berada di angka 6.542,79. Sedangkan level tertinggi di angka 7.
Dan terputus dibandingkan dengan pendidikan-pendidikan tempo dulu ya.
Yang kalau kita lihat dari kampanye atau dari temanya itu.
Terus layup juga banyak yang gak masuk gitu.
Nah, itu dikasih tahu dan kita bisa memberitahu ke komite sekolah atau komite makan siang sekolah.
Oh gitu. Berarti nama Promise tuh gimana tuh?
Supaya si mempelai, calon mempelai wanita ini bersih lahir batin untuk menghadapi akad nikah yang akan berlangsung.
Saya pikir ke mana ini?
Rasa rumahan yang otentik dengan harga relatif ramah di kantong.
Maka oleh sebab itu pilihannya mau tidak mau, suka tidak suka, kita harus mencari instrumen investasi yang relatif agresif.
Title contender lah bahasanya.
Sama latihan Bulls yang emang sama semua klubnya gitu di Zoom.
Kami akan melihat dulu posisi.
Karena ada ancaman perlambatan ekonomi itu.
Jadi sangat jarang satu obat misalnya.
Apalagi sebelum banjir besar melanda Demak.
Nah, padahal waktu itu ditolak ya.
Tembok-tembok ini kan ada itu, ada.
Karena di seberang stasiun Gambir ada stasiun MRT.
Di beberapa game juga.
Harusnya masih lawan terberat mereka sih masih si Hong Kong Eastern sih. Tapi kita nggak tahu dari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
Didatangi masyarakat untuk berburu baju lebaran walau belum terlalu.
Sejumlah analis pun memprediksi tren positif akan datang di akhir tahun 2024.
Malam semakin larut. Malam Basikambang terus berlanjut.
Terlihat di first half itu kan Yuda aja poin gak masuk-masuk.
Juga dia harus masak dengan menaruh garam lebih banyak di masakannya.
Lebaran. Sementara untuk harganya akan berlaku dinamis antara 250 hingga 300 ribu rupiah untuk
Eh, tapi ini ngomong-ngomong sebelum ngomongin di PSKD, ini badan lu gue liat kan jadi banget nih.
Ya, KTP asal namanya nah sesuai dengan nomor yang terdaftar.
Pergerakan manusia tidak boleh dilarang.
Inilah Hary Tanoesoedibjo, pengusaha dan juga Ketua Umum Partai Perindo.
Terlepas dari bahwa ini sudah disetujui oleh DPR dan juga bagian dari program negara ya.
Mulai dari angka testing tanah air yang masih jauh dari harapan.
Yang lolos ke babak fase grup 2.
Bermain di Basketball Champions League Asia yang lawannya juga semua prepare banget. Ada.
Ia juga mengatakan akan mempertimbangkan somasi kepada Wakil Ketua Umum KPK Alexander Marwata.
Lagi sih ini. Gue gak tau kalau.
Ya sekarang ya saatnya lu nentuin.
Sementara konsumsi Indonesia sendiri malah
Wah, kita banyak sumber. Ini kita.
Menjadi masalah yang tidak bisa diabaikan sejumlah peneliti dunia.

Atau ada perubahan-perubahan.
Bapak, dengan kondisi global tadi apakah juga berpengaruh terhadap nilai transaksi, Pak?
Selama lini tengah kita sedikit berkurang atau kendur mainnya, itu terbukti kita akhirnya kalah ya.
Banjir di Demak kali ini memang diklaim yang paling parah dalam 100 tahun terakhir.
Karena ada tidak atas ajakan siapa-siapa ya, Bu.
Pelestarian kebaya ini. Jadi
Cuma kekuatan di Indonesia ya itu di guard guardnya itu.
Baik Bapak, jika ada tim pendukung yang bisa diperkenalkan.
Jadi supaya ikan asinnya ini tetap awet, bisa dikonsumsi, ketika tidak laku harus disimpan.
Lama, makin lama makin pedes dan juga awet.
Ini satu keuntungan buat West Bandits sih di musim selanjutnya ya.
Yang pemula misalnya ini bisa tidak tertipu dengan adanya robot trading dalam hal ini yang berbasis foreign exchange, forex?
Pelaku pasar juga mungkin akan melihat siapa yang nantinya berpeluang besar akan memenangi pemilihan presiden maupun
Kalau kita ingin selalu menaikkan, apa istilah saya ini overkill gitu Mas buat partai politik.
Karena tadi memilih desain keserentakan, memilih sistem pemilu seperti apa.
Ia berharap anaknya cepat sembuh dan dapat kembali bekerja.
Kalau gue punya, karena gue emang suka Sheila on Seven juga gitu. Iya, iya. Terus
Bakpia yang pertama kali ada di Yogyakarta. Bakpia yang pertama kali ada di Yogyakarta adalah bakpia Taman Sari.
Batasin nanti sebelum kita mulai tip off.
Setelah teori Durangan, kemudian hari keduanya.
Kesehatan dari Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Jatim. Dua tim kesehatan diturunkan untuk memeriksa kondisi kesehatan 6 tersangka. Tadi sudah dilakukan pemeriksaan ya terhadap keenam tersangka tragedi Kanjuruhan.
Menurut Anda bagaimanakah tingkat keamanan layanan ini, Pak?
Pada indera yang dirasakan sekitar 2 detik.
Saya tanya Menteri Kehakiman Belanda.
Emang lu sebelumnya suka moto juga?
P3KE adalah basis data yang berisi informasi yang memiliki peringkat kesejahteraan.
Secara akurasi nggak bagus, terus juga para pemain asingnya juga nggak bisa compete dengan para pemain asing lawan, cukup berat lah untuk Prawira ya. Mau compete di apa istilahnya mempertahankan gelar juara musim.
Dan selamat malam para pecinta dan pendengar setia Abastalk.
Atas tragedi Kanjuruhan yang terjadi usai laga antara Arema FC.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menghapus anggaran pengadaan mobil dinas listrik dari APBD Kota Solo tahun 2020.
Iya, apalagi BPJ Satya Wacana ya.
Atau harus bareng media. Sebenarnya kalau teman-teman.
Orang dilaporkan pingsan dan polisi juga terpaksa menyetop konser.
Dengan manajemen yang bagus, dengan pemilihan pemain yang.
Yang tidak tega saudaranya mengalami hukuman yang berat.
Jadi di grup ini kira-kira ada 200 lebih member. Silakan.
Itu kan manual seperti itu kan emang perlu ahli, benar-benar ahli skill gitu. Seperti.
Dan akhirnya udah dimainin lagi di quarter 3.
Itu pun sekarang kalau kita evaluasi dari overkapasitas masih perbandingannya belum seperti standar.
Akhirnya mereka mencoba memainkan Pandu dan juga Kelvin.
Meski begitu, warga dari Rusun Marunda sendiri sudah bisa menikmati.
Yaitu paham, punya, dan pantau.
Sama Bagas mau beli kue lumpur kentang.
Belum memperhitungkan di bulan September, Oktober yang
Untuk cara kerjanya kurang lebih mengkoneksikan Bluetooth dari handphone ke alat yang telah ditanamkan atau dikoneksikan ke motor.
Tapi di sana benar-benar harus moto. Jangan.
Dua pemain ini segera bergabung ya.
Wuh, toppingnya melimpah nih.
Ini sih menyoroti salah satu pemain asing.
Itu adalah salah satu jurus pencegahan yang paling baik.
Mulai dari hewan yang mogok makan dan berbagai perubahan perilaku hewan yang mendadak.
Bisa standby di daerah pintu masuk lah ya.
Ya dengan dampak lu cuma segitu di lapangan.
Kalau kayak Borneo sih menurut gue cukup oke mereka kontrak 2 tahun gitu.
Semua negara, terutama yang memiliki hubungan dekat dengan Israel, harus menggunakan segala pengaruh dan kemampuannya untuk mendesak Israel menghentikan kekejamannya.
Kali ini kita masuk di episode 100.
Yakni dengan hadirnya sang buah hati, lambang cinta kasih suami istri.
Negara yang maju, nah nanti kita.
Disampaikan MK itu antara lain harus tetap menjaga proporsionalitas.
And di defense so far ya Caldwell juga so far so good karena dia bisa bantu di apa namanya di paint area juga.
Maksudnya kalau misalkan teman-teman ada kritik, saran, komentar juga.
Ngelihat dia perlu-perlu banyak improve di beberapa.
Cukup punya skill set yang lengkap.
Mencari penggantinya Acim gitu karena Melki Sedek.
Anies juga pastikan kerusakan sistem tak kembali terjadi.
Sengaja datang ke daerah ini kok bisa masuk daerah Aceh aja.
Nah, bagaimana Buket dengan usulan bahwa perempuan
Menurutnya, menjaga integritas dan independensi oleh aparatur KPK menjadi sebuah keharusan agar KPK tidak bisa diintervensi. Baik.
Sekarang gue jadi setuju dengan adanya pemain asing gitu.
Sudah ada prioritas-prioritas apa saja gitu ya.
Itu yang memberikan energi kepada saya pribadi untuk bisa merespon, melayani mereka sebaik-baiknya.
Mungkin yang pertama pasti finansial ya.
Kadang harus di backup dengan Galloway.
Karena dia bisa membawa kepercayaan itu di lapangan gitu.
Musuh mereka ya di diri mereka sendiri gitu.
Tinggi belum pernah, maksudnya belum ngukur lagi sih, terakhir tinggi 178. Cuman nggak tahu ya, kebantu rambut mungkin 180.
Jadi Simbah itu sering bercerita, ya, kalau mulainya itu tahun 30.
Nah, itu aja sih saya punya cita-cita gitu.
Satu kali fase grup doang gitu. Oh iya benar.
Keuntungan besar dari aktivitas ilegal itu justru dinikmati oleh segelintir orang.
Praktiknya mungkin akan sama ya kalau pasir yang ditambang.
Mungkin ke Pasifik ya. Pasifik mungkin kita udah sempat bahas juga ya bertiga di beberapa game waktu di game week pertama pun kita udah bahas gitu.
Penanganan pasca banjir di wilayah Demak ini memang cepat dan tepat.
Selain itu juga perubahan-perubahan kurikulum dan sebagainya menyebabkan sekolah sibuk dalam persoalan-persoalan itu sekarang ini.
Menunjukkan kelasnya di mana gitu.
Ada tim afiliasinya di Kota Solo. Iya.
Mungkin basicnya adalah sebenarnya bagaimana perbandingan.
Jadi kan jadi enak dilihat orang begitu.
Estonia punya masjid di ibu kotanya di Tallinn, di tempat saya tinggal nih.
Dan ini mendapatkan penambahan jumlah angka pendapatan untuk Polandia 15 triliun rupiah.
Kuat di satu sisi, West Bandits juga punya.
Informasi yang lain yang kami dapatkan bahwa.
Supaya si mempelai, calon mempelai wanita ini.
Bisa Anda lihat di samping kiri saya, saat ini kendaraan pemudik cukup banyak di sini.
Orang yang mancing, mancing dari Aceh.
Semoga nggak gusak gerusuk lagi, Dav ya.
Sehingga mereka bisa planning dengan lebih panjang.
Salah satu yang menguntungkan Dewa juga sih.
Oh, terus Sukabumi gimana ceritanya tuh?
Yang menurut gue ada chance untuk masuk 4 besar ya 5 tim yang tadi yang lu sebutin ya.
Bisa dibekuk dari keterangan saksi dan diperkuat rekaman CCTV.
Apakah memang faktor eksternal itu berpengaruh?
Liburlah begitu katakanlah sehari atau apa pada waktu mereka itu mulai menstruasi misalnya.
Iya, bisa tampil lepas tanpa beban, memberikan kemampuan terbaik mereka di tengah penyesuaian yang tentunya masih harus terus dilakukan.
Saya suka dia dan Rizal Fakoni sebenarnya.
Ya nggak dibohongin juga sih kalau lu mau jadi pemain bagus ya harus dapet minute play yang banyak.
Apakah dia emang udah di level itu?
PT Liga Indonesia Baru atau LIB, Ahmad Lukita mengatakan.
Si timnya Wembanyama kemarin.
Maksudnya membandingkan dengan angkatan lu misalnya ya.
Menjual es krim yang diolah sendiri secara turun-temurun.

Dulu ada lapangan banteng hilang gitu kan.
Tapi kan desain di zaman Bung Karno juga membayangkan hal yang sama.
Abo dipilih oleh Martha Hang Tuah misalnya.
Tapi ya basket kan memang agak niche ya.
Apakah memang hanya perlu dikenal saja atau seperti apa kualitas-kualitas dari calon pemimpin yang harus dimiliki oleh Indonesia?
Dua transfer yang menurut gua cukup menarik ya di Euroleague tahun ini.
Seperti apa nih Mbak mungkin bisa diberikan kepada pemirsa?
Tapi kan kita nggak tahu di musim nanti misalnya amit amit.
Itu respon das itu tidak normal gitu.

Meracik satu squad untuk berkepanjangan kan. Ya, kita lihat nanti coach terbaik di beberapa musim.
Shooting-shooting yang apa, formnya jadi lebih bagus gitu-gitu. Lu belajar dari mana? Oh. Sebenarnya
Dan uniknya lagi Koko Heru sekarang pindah ke PJ.
Mungkin kayaknya sih ini tahun paling banyak ya, Bu, yang gue lihat dari NBA ke Euroleague perpindahannya.
Di kuarter pertama, kuarter kedua cuma nyetak 2 poin gitu.
Tak hanya anak daro, mempelai laki-laki yang disebut marapule juga menjalankan tradisi ini.
Besok mereka akan jumpa Pasifik yang tadi kita bilang.
Nah, ini match up-nya cukup menarik.
Petugas kebersihan sepertinya mengeluhkan kondisi badan jalan di pulau ini.
Air bersih ada, ini karena ada support dari ini genset masjid ini buat ngehidupin pamsi, Mas.
Juga bisa menghasilkan poin-poin yang.
Tak terkecuali anak-anak.
Sehingga perlu dilakukan langkah selanjutnya, yaitu langkah penahanan.
Desa Pengonak pernah menyelenggarakan Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat atau PKBM pada 2016.
Dari 3 sampai 10, yang sekarang 3 sampai 10, kemudian diperkecil menjadi 3 sampai 8 atau 3 sampai 6.
Terima kasih, selamat pagi.
Ya soalnya lu lahiran 2000, soalnya harusnya udah kuliah kan? Iya, makanya. Iya.
Membangun fanbase di daerahnya masing-masing.
Maksudnya dari harga yang dari paling dasar.
Tapi mengomentari itu kadang-kadang jarang gitu.
Karena secara kedalaman squad sih tadi gue bilang ya.
Dia bilang tuh sistem yang sekarang coba diterapkan itu jauh lebih keras gitu.
Memasuki minggu-minggu akhir playoff gitu seperti.
Cuma ya Okinya kelar dimainin juga.
Semenjak dia gak main sama Bali United.
Daripada menjadi ketua partai.
Bagi konsumen yang ingin memiliki kain.
Ingin tahu seberapa hebat kemampuan Anda dalam bermain catur?
Oke, kita berbicara mengenai key strategy ya.
Karena kita akan analisis bagaimana sentimen dari warganet menanggapi.
Dewa dengan hadirnya Vincent dan juga.
Kalau melihat dari keseluruhan nih.
Ketua Umum Partai Garuda itu Ahmad Rida Sabana nggak mudah.
Biaya kuliah naik, apakah sebanding juga sebenarnya dengan rata-rata pendapatan masyarakat kenaikannya, Pak?
Sudah siap menjadi backupnya.
Mengambil pemain-pemain kecil ya Chen ya.
Tapi kemarin gue sempet nonton scrimmage game mereka.
Itu gue rasa tuh orang.
Kadang-kadang lu kelas 9 pun kalau jago banget, itu di scout sama college.
Camilan manis ini sudah menjadi makanan peranakan.
kalau pak mahfuz bisa ngangkat suaranya pak ganjar karena ini kan dari menurut saya kayak pak aris caimin itu pak caimin juga latar belakangnya nu dan pak mahfuz juga nu kan
Pak Ma gimana nih kalau masuk kelas 11, tahun ini udah pasti susah kan untuk main karena adaptasi.
Tapi ini lu pas lagi di Amerika itu bokap lu ikut bolak balik atau gimana?
Ini mungkin kalian denger cuman di suaranya aja. Cuman kalau misalkan kalian mau lihat mukanya.
Untuk masalah rebound ya. Cuma size nya memang gak terlalu bagus ya kalau untuk main di bawah gitu.
Untuk kendaraan dinas Pemda ini hanya sementara ditunda atau nanti Ya.
Makanya kenapa tadi Vincent ngomongin sama kayak gue, mungkin ya dia semakin nyaman dengan peran yang saat ini gitu.
Kondisi berkurangnya kepadatan tulang yang menyebabkan tulang menjadi lemah bahkan menjadi rentan patah atau biasa juga dikenal dengan osteoporosis.
Artinya intinya yang harus diutamakan adalah attitude-nya.
Pidana seumur hidup 80, warga negara asing 40 orang.
Sekarang di Sabang sudah bahkan masuk lagi sudah ada patroli laut.
Kalau dibilang deserve ke timnas.
Satu mangkuk sop janda Maidah ini dibanderol seharga Rp40.000.
Ini kan sejauh ini semua tim udah pernah menang ya kecuali Borneo gitu.
Like the outside of the island is so beautiful, and inside it's so
Tapi tadi kalau sudah disediakan, ya ini masing-masing daerah kan ada balai ya.
Nah, sahabat itu kan terakhir kita pakai.
Kita udah rotasi udah cukup baik lah gitu.
Habis itu karena kan emang dulu tinggal di Jakarta, jadi ya udah liburannya ke Jakarta dong.
Terus itu dam yang naik itu wah enak banget tuh.
Nah, makanya dengan adanya putusan Mahkamah Konstitusi ini menjadi momentum sebetulnya karena MK sudah membuat semacam panduannya.
CEO dari organisasi itu, Susie Tegen, mengatakan.
Jadi ketika dinikmati tuh anget-anget sambil makan sambal, sambil makan nasi, waduh.
MVP belum beres sih yang foreign. Oke, kalau oh iya, iya lokal lokal.
Ya, tentu saja saya berharap sekali ya, sama dengan Kang Saan ya, terutama bahwa
Tapi ngomong ngomongin basket lagi, lu kan pernah di Fielders ya, ini gak tau ya, lu masih di Fielders atau enggak.
Mungkin pertama-tama kita akan bahas dulu mungkin dari PJ ya, yang lebih duluan lolos di hari kemarin ke babak utama.
Tujuan dampeng ini adalah mengantarkan mempelai laki-laki ke tempat mempelai perempuan untuk disandingkan.
Ya, Pasar Badung dan Pasar Kumbasari menjadi pasar yang terbesar di Pulau Bali.
Ya, pertama, Pak Nana.
Terus warna kursi bench juga ngaruh. Atau enggak.
Ada beberapa topik nih sebenarnya yang.
Nah, tentunya akan lebih pas apabila nanti.
Waktu gue masuk pertama kali, latihannya sama yang umur yang sepantaran gue.
Dari 4 pertemuan di first round ini.
Seluruh bahan yang sudah ditumbuk untuk sambal berikutnya akan digoreng hingga matang.
Lebih mengacu kepada namanya CPI, Consumer Price Index.
Fotografi kan seni ya maksudnya.
Nanti baru setelah itu dipotong dari penghasilan si anak. Baik.
Ya mereka sudah bisa compete gitu.
Prioritaskan naik kendaraan umum aja.
Ada pemain asing di sana, ada pemain lokal yang juga bagus-bagus dari berbagai negara.
Pelanggan Optus kini telah terhubungkan kembali.
Kalau kemarin kita bilang they lost their energy.
Rekrutmen untuk tim nasional.
Penuh kurang nyaman. Iya, mengenai waktu saya rasa dengan profesionalis mereka on time saya rasa ya.
Kalau di game kedua kan Dewa yang comeback.
Oh, I've been like forever. Saya udah 12 tahun di sini, Mas.
Jadi by the way, nanti besok Jumat ya Borneo lawan Pacific ya.
Menurut gue salah satu.
Tapi it's okay Cen kalau menurut gue karena memang.
Sehingga dia bilang nggak bisa jadi kota tertutup, tapi harus ada apa ya, urban sprawl gitu ya.
Kalau perlu bawa tempat air minum ke mana-mana.
Yang dirumahkan ya di sektor ini.
Harusnya bisa mendapatkan benefit yang bagus juga.
Melalui proses pitching yang juga ia lakukan tahun lalu untuk proyek bernama Bali to Brunswick Block Party yang menurutnya cukup sukses.
Dan itulah dashboard yang dibutuhkan setiap hari untuk pemimpin melihat.
Atau memang nggak bisa memakai jasa Brown ini lebih lama lagi gitu.
Ketika eksekutifnya diserentakkan dengan legislatifnya.
Maka ada bahan untuk memisahkan dari partikel ajuvan itu.
Ya, artinya kan talent poolnya akan terbagi lagi.
Anggaran untuk pengadaan alat pengolah sampah terbatas.
Cukup bagus ya. Padahal gue awal awalnya cukup meragukan juga ya.
Ya, buat pertandingan Pelita Jaya dan West Bandits.
Setelah berapa bulan, Jen ya? 4 bulan kali ya? Atau 5 bulan?
Tapi tidak dimanfaatkan dengan baik gitu ya.
Akmal bilang ini adalah satu prestasi luar biasa.
Tapi itu pun terjadi bottleneck ya antara jumlah anak berprestasi lulusan SMK atau lulusan SMA atau SMU yang mau masuk ke kampus-kampus.
Serta memaksimalkan penggunaan energi baru terbarukan untuk menggantikan konsumsi bahan bakar minyak. Sufiani Tanjung, Jakarta.
Indra tadi ya, Indra Indra bisa step up.
Bisa menjawab semuanya nih. Ternyata dengan adanya pemain-pemain asing ini dan adanya
Nah itu kan musim IBL kan sebenarnya baru mulai kan.
Ya boleh dibilang waktunya cukup mepet juga sama pemain-pemain yang kemarin main di timnas gitu.
Saya bertemu dengan semua ketua-ketua partai kecuali Pak.
Kita akan ke Mahardika yang sudah berada di lokasi. Selamat malam, Mahardika.
Ya sudah tersangka sekarang ini.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Banyak petugas KPPS yang bertumbangan.
Inilah yang dilakukan oleh Hani Purnamasari, perempuan berusia 30 tahun yang kini menjadi salah satu pemilik usaha online shop yang laris manis.
Anak cucu mereka hari ini tahu bahwa bakpia telah menjadi
Dari informasi yang Pak Alex sampaikan.
Nah, saya katakan pertama karena ada bencana alam. Ya.
Mungkin Winston lebih agak kritikal karena posisi dia sebenarnya akan di push dari Andrew Lansun juga.
Yang kabarnya menerima ya?
Sejujurnya hampir sama kayak lu semua ya. Cuman yang satu yang sangat gue highlight sih Mister Reza Guntara sih, gila banget.
Yang terus-menerus dimasak dengan api kecil.
Kalau misalkan nanti kita nih naik ke Dimas ya. Iya, betul. Oh iya.
Secara gestur kelihatannya sih.
Apakah dia tetap bisa nih step up seperti dia di Patriot?
Betul, nah itu yang akan makanya gue bilang secara persiapan.
Strategi bagaimana penggunaan media sosial dalam menentukan hasil nanti setelah 14 Februari tentunya setelah dihitung rekapitulasi pemungutan suara.
Kita kan nggak tahu ini harganya berapa berapa nih.
Hampir 5 kali lipat dibandingkan tahun 2019.
Namun pengembangan koperasi dihadapkan dengan kendala pengembalian pinjaman yang terganggu, omset menurun, penarikan simpanan, penundaan rapat anggota tahunan.
Kemarin juga di Sambo juga disampaikan dia pernah menindak beberapa orang.
Perjalanan panjang Nusa Kambangan itu dari seperti itu.
Soalnya nggak tahu ya ini gue udah lama.
Ya terus kayak pas tiga.
Tapi tahun ini menurut gue levelnya harus lebih meningkat lagi Winston. Iya. Dan
Dan ya kita lihat nanti di final akan seperti apa gitu.
Jadi itu faktor itu yang nanti akan dikembangkan.
Kerenyahan dan rasanya yang tidak berubah.
Yang paling ditakuti ternyata adalah patah tulang itu. Patah tulang itu ada triggernya harus jatuh kah?
Tren mereka lagi bagus banget dan yang lainnya udah pada main 11 kali gitu. Jadi mereka harus sama.
Banyak yang gagal akhirnya balik lagi ke Euroleague. Iya.
Tanggung jawab ini pun bukan sekedar kewajiban yang harus dipenuhi.
Nah kalau sekarang orang bikin partai baru.
Ahli memprediksi kita akan mengalami rangkaian kerusakan mengerikan.
Abai seandainya terjadi sesuatu dan kemudian mereka mengungsi, lalu prokesnya abai, nggak boleh.
Ahmad Dava mungkin nemuin role yang pas juga karena ada pemain asing ini gitu.
Karena ini menyangkut biasanya PAD lah, kalau daerah itu pengen kok pusat saya dapat apa gitu kan. Saya.
Sementara ruang kelas menjadi salah satu tempat yang ditangani agar dapat digunakan kembali oleh para siswa.
Terus kemudian di garantit satu bulan bisa untung 10%, 20%. Dan memang ujung-ujungnya para developer robot ini bermain di situ.
Oh, ternyata Mbak Stephanie suka sama A.
Banyak upaya yang sudah dilakukan dan juga akan terus dilakukan dari pemerintah.
Ataupun rumah kerabat di sekitar wilayah Jawa Tengah ini.
Selain enak, ini juga bermanfaat untuk meningkatkan stamina.
Enggak sih, Vanessa kan menang di Ogi aja kan menang licik tuh dia.
Saya pikir orang diberi jabatan itu harus istighfar.
Jadi berdasarkan first wave, kita lihat naiknya itu 280 persenan.
Jadi kalau ada kesempatan ya harus masuk juga gitu.
Pesawat pun mengantarkan kami ke Little Korea.
Supaya tetap terjaga nutrisinya.
Perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua tersebut.
Seseorang yang terbelit generasi sandwich memiliki tanggung jawab sosial dan finansial.
Mereka jauh dari keluarga, tidak ditengokin, ekonomi susah.
Gue baru bangun, jadi gue nonton quarter 4 nya dulu.
Karena kesempatan kamu untuk main di Amerika ya udah ada.
Secara persentase kemarin 6 3 point dari 10 kali percobaan gitu.
Mungkin perlu diperluas gitu.
Hampir setiap hari, kedai ini ramai dikunjungi penikmatnya.
Termasuk keputusan penyidik melakukan penahanan.
Ini juga menjadi ajang silaturahmi bagi masyarakat.
Harus bisa step up juga ketika.
Ini di atas saya ini kalau kita bisa ngukur di sini, Bu.
Ini banyak sekali kemudian yang mengkritik kenapa Pak Menkes mengatakan itu.
Kalau pamannya pindah ke gas gitu kan rasanya khas.
Itu mungkin menjadi salah satu pemantik dari kegiatan kami untuk berkontribusi.
Dia ternyata interview sama orang yang ya katakanlah yang tanda kutip sering bikin konten gitu.
Tapi untuk develop dia sih bagus.
Pemerintah Purwakarta menaruh perhatian besar untuk perkembangan sentra keramik Pleret.
Nanti mudah-mudahan dalam 1-2 tahun.
Kota-kota di pesisir tenggelam.
Kelihatan banget gimana kan udah dua pertandingan jalani sama Borneo. Di laga pertama.
Dan hal terakhir yang harus menjadi perhatian adalah terkait barang bawaan.
Sebenarnya kalau di lapangan banyaknya yang pakai Canon ya.
Jadi banyak campur tangan, tidak ada kemurnian, normalisasi.
Ya, semua akun medsos dan marketplace saya itu jadi rebutan sama hacker.
Diwaspadai oleh sekolah bahwa kekerasan di sekolah itu tidak dilakukan secara individu hari ini dan secara kolektif malah.
Oke, saya mau ke Mas Leo.
Dan 9 pemain itu menjalankan role-nya dengan baik.
Sebagai manusia, Hasan Makarim tetap memiliki jiwa.
Pemain-pemain itu juga mikir. Makanya
Dia udah moto tuh udah beberapa tahun yang lalu gitu.
Nantinya bisa mewujudkan Satria Muda di.
Tiga angkanya pun mungkin persentasenya di antara.
Dan konsistensinya baru kelihatan kan di akhir-akhir gitu. Jadi mungkin eh, melihat BPJ ini.
Sampai sekarang masih ada di lapas Bangkuning dia.
Dengan planning yang tadi Bapak sampaikan.
Anak-anak mudanya step up, bisa change the game dengan sangat baik.
Sang putra sulungnya ya, karena kebetulan putra sulungnya menjadi
Untuk kebaya ini kita belum memutuskan apakah itu nanti kita akan single, kita sendiri, atau kita join.
Perang Ukraina ini memanas.
Tapi ya mereka masih bisa back on the track dengan baik gitu ya.
Kami mulai masuk ke lapangan, yaitu melaksanakan kegiatan manuver.
Tapi gue setuju dengan lo mungkin.
Selamat pagi Dokter Mata, salam sehat.
Ya, sebenarnya bukan pionir ya.
Mungkin kita akan merasa lebih ada perasaan.
Dengan performance pemain lokal yang bagus.
Untuk mengecilkan apinya sedikit.
Di dalam sana masih ada yang sekitar 50 sampai 60 cm.
Selesai makan soto, kita cari minum yang segar-segar.
Yang bisa konsisten dari awal sampai akhir sih pastinya.
Agar dapat bersama-sama mengendalikan virus corona.
Merapikan lagi bagaimana cara Prawira main ya, coba rapikan lagi aja gitu seperti yang.
Yang sekarang tuh memang udah seleksi alam aja gitu.
Saya terima nikah Putri Kartika Panggabean.
Karena jalannya cukup naik turun.
Ekosistemnya semakin kuat untuk gamelan ya.
Nah, saya akan ke Pak John Dodani.
Atau model kebaya Bali, kebaya Basiba dari Sumatera Barat.
Tapi kalau misalkan gue di Amrik gitu, guys, lu as a Asian guy susah gak sih untuk beradaptasi?
Gue sih Gue udah jadi biasa aja karena udah di fallback. Oh. Wah.
Udah saatnya Australia regenerasi ya.
Mengaku mampu memahami apa yang dirasakan dan ingin disampaikan hewan dengan menggunakan telepati.
Ya di luar aja, di luar kampus aja gitu. Iya.
Lalu harus dibawa lagi ke Mahkamah Konstitusi.
Itu bukan lumayan lagi sih, maksud gue jadi kayak.
Dan makin seru juga di tahun ini jadinya.
Setelah berfoto, Presiden juga menunjukkan sepeda motor miliknya.
Telah bergabung bersama kami pagi hari ini di CNN Indonesia.
Atau senilai 100,97 juta dolar Amerika.
Yuk kita cari tahu dalam CNN Health kali ini.
Walaupun secara size tidak terlalu bagus.
Kemudian juga Kemenpora sendiri kalau kita ingat mereka mengajukan 500 miliar.
Coba tolong Pak difotoin dari rumah kirim kemari.
Amarah antara Reza sama Ikram tuh gue juga nonton.
Maksudnya tiga tiganya biasa aja lah gitu.
Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas mencatat pada 2045 mendatang,
Kalau dari sisi Rans.
Mungkin nggak tahun ini, tapi ini bisa jadi salah satu apa ya?
Romantis ya. Jadi udah siap ya? Udah siap jalani rumah tangga.
Data menunjukkan bahwa dia itu terindikasi antara 3 sampai dengan 13 tahun.
Belum lagi kalau ada putusan MK tanggal 16 soal anak Pak Jokowi kan.
Tindak pidana ini sudah diselidiki.
Dan ini sudah sering disampaikan oleh masyarakat.
Nah, termasuk juga pemanfaatannya.
Kok gue lupa ya namanya yang baru masuk Perbanas.
Atau prioritas lain lagi misalnya mau liburan.
Sama satu lagi siapa sih? Travion.
Dua kali lagi sama dua tim itu.
Dari Bobotoh yang ada di sana.
Anthony Johnson cukup lengkap, cukup komplit di seri Bandung hingga.
Bahkan kalau misalkan dia di season udah bisa jadi starter pun juga gak apa-apa menurut gue.
Bakpia dipanggang dengan arang yang diletakkan di bawah dan di atas panggangan.
Kami melakukan riset di Transjatim, Transjateng ya.
Juga kemarin di videonya Rocky Padilla gitu kan.
Artinya itu bisa digunakan oleh anak-anak muda untuk punya aktivitas lain, saya bilang.
Sudah punya juga di Velodrome Rawamangun gitu.
Kecuali ya ada temuan-temuan baru, ada konferensi pers baru.
Dari segi big man-nya.
Setelah kita membuat catatan tersebut, maka biasanya kita akan paham.
Hari Senin, hari Kamis kemarin terakhir.
Karena kan kita tahu Euro apa basket Eropa kan bener-bener ini kan.
Sebagai akademisi, sebagai apa begitu.
Kuliah melahirkan ide untuk membuka jasa titip. Jastip yang dijalankan Steffi tidak monoton pada.
Terima kasih dan sampai jumpa kembali.
Kebanyakan adalah bunga impor seperti marigold, salvia, impatiens, dan snapdragon.
Karena balita masih rentan terhadap berbagai penyakit.
Yang tentu ajas keterwakilannya juga mungkin sudah berbeda.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Kalau vaksin inaktif tentu perlu, sangat perlu di situ.
Dan solusinya seperti apa?
Oke, oke. Menarik, menarik. Oke, mungkin kita bisa bergeser kali. Tadi udah sempat bahas IBL sedikit ya, lo udah
Mengaku senang dengan hadirnya aplikasi.
Vincent bisa tambahin Chen juara dan runner up-nya Chen. Kalau dari Mongolia tuh juaranya Ulan Bator.
Mungkin ada pendapat Chen atau menambahkan mungkin. Kalau
Ia mengingatkan, meski sudah divaksin, para lansia juga harus tetap mengatur pola hidup.
Ini sebuah kebahagiaan dan keberuntungan.
Kalau ini udah ketahuan di atas 2 meter ya. 2 meter
Mungkin kita juga harus melihat PO tersebut memiliki izin, kemudian memiliki sertifikat.
Dulu itu ya orang mabok udah biasa.
Jadi sebelumnya warga Rusun Marunda itu mendapatkan air bersih dengan difasilitasi oleh Pamjaya dengan menggunakan air dari tangki.
Jadi kita akan diajak bernostalgia kembali kereta api yang melintas di Gambir hanya kereta api Jakarta Bogor.
Selalu sekolah mereka ingin melanjutkan pendidikan dan masa depan mereka lebih baik.
Dengan komposisi pemain dan heritage.
Beberapa anak-anak kan udah.
Untuk berbakti kepada negara dan bangsa.
Untuk bisa mengganti lagi.
Warga, kemudian komunitas basket di sana.
Ya jadi lebih banyak Bram justru yang.
Nah, ini masalah attitude tadi.
saya sudah berani menyatakan bahwa pasti nggak akan berlanjut ya.
Mereka berusaha untuk mengenal satu sama yang lain gitu.
Maaf kepada seluruh keluarga, baik yang meninggal dan juga korban luka.
Dia semakin nyaman dengan peran yang saat ini gitu.
Adalah penentu kemenangan di Pilpres 2024.
Tapi tidak melibatkan perasaan batin yang terlalu dalam. Ya.
Itu adalah pengurangan jumlah daerah pemilihan atau dapil begitu ya.
Menempatkan kerabat-kerabat untuk menduduki jabatan dan menggunakan posisi politik.
Seperti tadi baru kita bisa pikirin gitu.
Posisi 4, posisi 3 yang
Jadi bukan hanya Jatim.
Kak Abo, gimana pemain asing 3? Setuju gak lu?
Amartha Hangtuah harusnya bisa lebih apa ya, close the game sih.
Karena dengan peraturannya juga lebih mirip-mirip sama Indonesia.
Kemudian ke arah vertikal itu 3 meter gitu kan.
17 ini gak bukan sama.
Terjadi di 2 minggu menjelang Lebaran.
Guna hadapi masa itu, Diah Satya Saminarsih menilai saat ini Indonesia berada di posisi strategis.
Yang ada di top 5 sekarang.
Nggak perlu ikut-ikut saya. Saya hanya membaca prioritas di daerah saya.
Dan mungkin Jacob ya, Jacob Lobu juga di 1-2 pertandingan awal lawan PJ dan lawan Hong Kong.
Kita bersaing dengan keras.
Enggak sih, enggak Ikrar Nusa Bangsa.
Bisa berjalan beriringan atau masih jauh dari harapan?
Semua itu memang membutuhkan perjuangan yang tidak mudah.
Bagaimana jurus aman berinvestasi forex?
Nanti mungkin bisa menjadi legasi penerusnya Milos Teodosic kalau misalnya.
Pengunjung dapat menggunakan kendaraan roda 2 maupun 4 untuk menuju lokasi ini. Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, dari lu berdua siapa nih di tim Satria Bangkong Suara yang bakal ini?
Ya, kalau kredit itu tidak kita dapatkan, Mbak, karena kan itu kan basisnya kan dari Pefindo ya.
Namun pertanyaan adalah kenapa baru sekarang ini dibahas begitu?
Dan banyak yang belum tahu juga bahwa Yuda Saputra sebenarnya pertandingan pertama dan pertandingan kedua itu.
Kayaknya aku nyoba dulu lah ke Jakarta gitu.
Nggak lagi bagus gitu ya. Keceng juga kemarin tiga kali kan, tiga kali tembak airball semua gitu. Ya Kelvin juga.
Soalnya kadang-kadang suka Pringgo yang nutupin.
Bagi saya ini hampir mustahil ada upaya presiden mengajukan.
Walaupun kita nggak tahu tindak lanjut setelah penindakan ketika dia menjabat sebagai Karopaminal kemarin itu sampai sejauh mana.
Sampai ke Timur Tengah.
Biasanya patah tulang itu biasanya area yang paling sering itu adalah di tulang panggul.
Pertama ada, gue sih catat ada Jacob Lobu.
Dan ya bagi saya ini kesempatan untuk kita added value sesama komunitas Indonesia di Melbourne.
Bagaimana membongkar pertahanan Guinea yang cukup solid dikomandoi oleh Sadio Sow.
Mereka terlambat dibayar, kemudian bayarannya dipotong.
Importsnya juga ada tiga tiganya salah satu yang.
Selain kita akan bikin kompetisi nanti.
Nah, bagaimana Anda melakukan forex trading?
Sebagian besar itu dari online, tapi ada offline juga yang membantu.
Lalu kemudian karena robot itu digandeng oleh partner di Indonesia.
Kalau dari lu kayak gimana nih soal Euroleague kira-kira?
Masalah online, kemudian komplain terbanyak masalah zonasi ini. Demes, bagaimana dengan kondisi ini ke depan?
Kalau bener ya lu bakalan diapresiasi, dan itu yang gue seneng dari Coach Ahang.
Sebesar Rp496,8 triliun.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Semoga aja sih ya di Barcelona dengan dia datangin Jabari Parker juga.
Mereka masih melakukan penelitian secara mendalam, juga Dirkrimum Polda Metro.
Keris Melayu dapat dikenali dari anatominya yang khas.
Dan Miatin 58 tahun tersebut.
Jadi gue mungkin gak terlalu impress. Cuma gue.
Kalau gua melihat NSA ini.
Tapi badan kan itu penting ya di IBL ya.
Terkait syarat usia calon presiden dan wakil presiden.
Tembolak beak diusung oleh para perempuan di atas kepala.
Mas Andi, kalau hanya mendoakan saja itu.
Tapi dengan ada anak kecil itu kan kita sayang.
Jadi terkait dengan yang tadi ditanyakan.
Baru gue mau fokusin di basket.
Kedua, kita jangan sesekali memberikan informasi terkait data-data pribadi kita. Ya.
Swing voter yang masih belum memutuskan.
Terminalnya sudah baik, kualitasnya ditingkatkan, masyarakat pun akan semakin beralih menggunakan transportasi umum.
Sekaligus. Betul sekali. Iya kan? Biar nggak putus-putus ya. Biar nggak putus-putus. Biar konsisten ya. Ya, yang kalian lagi dengerin ini.
Tapi saya kan dijegat sama istrinya di Sodong.
Tradisi ini berisi nasihat perkawinan yang dirangkai dengan pantun bersahut-sahutan.
Dengan Mendagri dan Menkeu gimana caranya kita mempercepat pembayaran yang melalui pemerintah provinsi ini.
Iya deh kayaknya. Pokoknya nggak jalan sampai 6 bulan. 6 bulan nggak jalan, trauma, bener-bener trauma. Buset, lama banget.
Presidennya dan pemimpin-pemimpin.
Untuk nanti kita akses kelayakannya.
Ini Bro Lucky, bro siapa dah?
Masih ada lagi 140 juta yang belum dapat.
Tapi gue ngeliat berat lah.
Tapi ada kedekatan emosional juga di situ.
Dengan melihat sistem coach Aris Herman di musim lalu dengan squad mudanya gitu ya.
Gitu gak pas kepilih?
Besarnya garis kemiskinan per rumah tangga secara rata-rata.
Apakah kemudian nanti ada perubahan yang signifikan gitu di dalam kalau
Untuk menstok obat-obat COVID yang barang ini diimpor.
Ini juga apa, kalau kemarin kita udah ngobrol sama temen deketnya nih, Bu.
Asumsi dengan catatan bahwa besaran penguatan atau besaran
Dulu main di Hang Tuah kalo gak salah, cuman udah enggak. Kurang tahu deh, Bang.
Kita bisa bukan mengorek.
Gitu ya. Tapi ya kita terima semua masukan.
Jadi di situ juga menunjukkan betapa ini pemerintah mengatakan bahwa rakyat itu benar-benar dihormati.
Oke, gue mungkin mau nambahin sedikit dari kejadian tadi yang udah lu sempat bahas ya.
Ini bisa diawasi sehingga pemerintah juga tahu.
Di Komisi 2 saya ingat dan sudah ada pilihan-pilihan gitu ya.
Ngambil kurang lebih ya berapa pemain dari Pontianak yang memang direkomendasi gitu.
kamar dagang amerika indonesia di new york melihat posisi amerika serikat dalam kerjasama di indo pasifik ini tidak absolut
Rasa kekecewaan itulah yang menggerakkan para penonton turun ke tengah lapangan.

Tahun yang lalu saya menerima 14.500 petugas lapas.
Itu kan cara dia bermain dari yang kita lihat di CLS kan jauh berbeda gitu.
Yang sama si Bayu 18 orang anak sesama-sama ya, bareng.
Seimbang antara kedua tim karena kan di.
Itu kita juga harus bijak dalam hal memberikan pembinaan push gitu.
Liga baru juga nggak mudah untuk kita pahami cepat gitu ya.
Jakarta gitu. Kemudian dia dipilih oleh
Ya, makan bersama untuk sarapan paginya.
Sulit gitu, apalagi kalau nggak salah Jamar yang jaga.
Mereka ngelihat lingkungan basket di kota itu sih.
Oleh sikap Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed, yang sangat agresif ya menaikkan suku bunga.
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami dari luar studio sosiolog UNP, Erian Joni.
Sempat ada rumor di Batam juga ya, Pak.
Waktu itu bisa digunakan tadi untuk bagaimana merampungkan kebijakan-kebijakan ekonomi ataupun kebijakan lainnya yang akan dilakukan oleh pemerintahan baru.
Dan kita menyatakan krisis berakhir.
Berhasil diterima di 7 universitas top dunia.
Jadi kita putar-putar gitu sendiri gitu loh dengan inisiatif untuk mau mengenal anggota lain.
Nah, kalau daerah pemilihannya diperkecil menjadi 3 sampai 8.
Cuman ya setelah itu ya wassalam sih, pasti bakalan banyak fall sih.
Jadi kalau udah melebihi 3 hari itu ikannya pada rusak.
Jadi bagaimana mengejar pendapatan itu?
Ya udahlah, orang-orang di situ.
Akademi militer. Jadi kita lihat apakah.
Karena memang kita banyak pertanyaan juga yang.
Itu ada penurunan atau pengurangan.
Kalau Joseph Desmet gara-gara mungkin gak ada pemain yang selevel dia lagi sih.
Dan kebetulan saya sudah sampai nih.
Buka di mall-mall, buka di event gede gitu, kayak Imlek, kayak Natal, Tahun Baru, Lebaran.
Harganya yang murah dan koleksinya banyak yang cocok bagi kalangan anak muda menjadi salah satu alasan para pembeli.
Jadi di ruang cyber ini sekarang ibaratnya hutan belantara ya.
Jadi dulu era tahun 90-an setiap kawasan perumahan ya.
Penyebab utama fenomena generasi.
Pria asal Desa Jampang, Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor ini menjalani bisnisnya bukan tanpa kendala.
Di mana misal ada misal terima orang.
Jadi kita mengacu kepada nomenklaturnya.
Dulu kan harapannya PBB ini melanjutkan perjuangan Masyumi gitu.
Hal ini ia sadari penting untuk mempermudah dan mempercepat kontrol kebersihan dan perbaikan.
Kita sendiri sebagai tim nasional nantinya.
Udah sampai lupa, pokoknya kita sudah memasuki semifinal tepatnya di minggu ini setelah sudah melewati game ketiga di hari Selasa kemarin dan kita tag di hari Kamis tepatnya.
Tim kurang ngeblend kalau misalnya si Yosua yang main gitu.
Masih macet. Terbaik emang lo.
Teori praktek lapangan itu kita langsung praktek.
Karena datanya sudah lama di dark web.
Hari ini kita sebenarnya kita udah lumayan lama ya jeda ya. Bisa.
Makanya kalau gua ngelihat Raja Wali kalau misalnya memang mau compete masuk ke playoff.
Kalau semua kawasan perumahan pemukiman yang baru-baru itu ya.
Marchella menambahkan, agar bonus demografi menjadi momen menguntungkan.
Itu akan mempengaruhi produktivitas tentunya.
Kalau kalian juga punya komunitas yang ingin bertanding melawan Halo Abbas, nanti bisa DM IG kita.
Untuk menarik minat anak-anak mengikuti vaksinasi,
Seminggu menjelang puasa justru meledak lah.
Atau udah coach Ricky Benitez. Nah, tapi gue lebih mau lihat gimana pemain-pemain
Tanpa adanya elemen-elemen tersebut, maka rumah lebih rentan roboh apabila ada goncangan.
Tapi kalau angka keterisian tempat tidur masih rendah,
Simple, helm saya deh yang ini. Itu beli dari US.
Jadi gue ngeliat dari Amartha juga punya tren yang cukup bagus gitu.
Ada yang sungkem, ada pula yang akrab dengan kucing.
Itu janji dari Kementerian Kesehatan. Nanti kita tagih ya Pak ya.
Memberikan booster dengan vaksin yang merek berbeda?
Tujuan latihan bersama ini tentunya kita untuk mengembangkan K9-nya, khususnya dog sport ya.
Di mana salah satunya tidak ada masinis di dalam pengoperasiannya.
Cukup ketat nih sama seorang Christian Lim.
Hardianus kan ya boleh dibilang udah habis lah masanya gitu di timnas gitu.
Saudara-saudara kita yang perempuan-perempuan Indonesia di luar negeri pun mereka berkebaya.
Jadi kalau begitu saya panggil Mas Edo saja.
Sementara kalau suhunya di atas 50 derajat Celcius,
Sistem draft yang mungkin teman-teman juga.
Sehingga ini juga perlu menjadi perhatian Komisi 2 DPR hingga kini.
Kalau bola kan latihan mulu kerjaannya.
Oh, tapi sekarang pernah kambuh gak tuh hamstring lu?
Ini untuk membantu rakyat ya. Tapi kenapa kemudian bantuannya itu diguyurkan bertubi-tubi ya.
Dua, baru tahu gua. Iya. Oh, Oke.
Masih teruslah kita.
Lawannya pun melakukan adjustment defense yang
Bahwa Kelvin belum berpengalaman ya gimana.
Gue bukannya meremehkan Calvin dan Ignacio Bramana ya. Tapi.
Tapi saya mau kasih masukan ke Bu Sri juga. Silakan.
Lu lihatnya gimana nih penampilan asing dari Prawira?
Terus pokoknya jangan sampai ketinggalan lah informasi-informasi dari kita. Iya.
Dan ratusan petugas gabungan sudah berada di lokasi kejadian.
Ini kan di waktu yang semepet ini menarik nih gimana lihat apakah BPJ ini mampu bisa apa ya, bersaing ya, bersaing ke depannya.
Oke, program makan gratis ini apakah juga dibarengi dengan pemberian susu?
Mbah Sun adalah orang asli Tiongkok yang datang ke Yogyakarta dari Wonogiri, Jawa Tengah sekitar 1930-an.
Pertanda, sang anak daro kini memikul tanggung jawab sebagai calon istri.
Saya mewawancarai Rosie Kleins atau Komang yang akan tampil dalam Saudara Sound System.
Itu dia. Kalau misalnya asing, karena kita
Gak punya scorer saat seorang Caleb.
Nggak poin banyak, poin gue cuma 2 atau 3.
Tetapi yang membedakan adalah bongbong itu dia memiliki jalan yang cukup panjang.
Tuh tahun ini kan. Iya, itu dia. Tahun depan.
Tidak sebalance ya pertahanan dan serangannya.
Sepadat-padatnya lah ya di episode kali ini ya Chen ya.
Jadi ketemu orang Filipina, ketemu kulit putih, ada kulit hitam juga.
Selain orang sedang ke terminalnya, naik turun, karena berganti moda kan, itu ada 4 rute di sana.
Selain mengalami penurunan, IHSG juga mengalami kenaikan beberapa kali.
Sangat menyegarkan dan memberikan insight.
Pelita Jaya kan ada juga pemain naturalisasi.
Para pengunjung bebas memberi makan ikan di kolam yang dibudidaya oleh pihak pengelola.
Sampai kabupaten semua dicek.
Hak untuk dapat dipilih itu juga termasuk kategori hak yang harus dibatasi begitu ya.
Beginilah Sainum ketika mendapatkan surat.
Ya gue harap sih tim dari Kalimantan ini bisa bounce back sih.
Prediksi lu untuk final musim depan siapa?
Udah punya ini ya kepastian ya.
Guntara kan free throw, dua free throw clutch yang akhirnya membuahkan overtime.
Daripada jadi seorang politikus begitu.
Dan yang kedua gue menarik dengan.
Sebagian berangsur pulang saat air sudah tidak lagi merendam rumah mereka.
Definisinya. Jadi ada lokal kita tahu.
Saya lihat bagaimana seseorang itu bisa rise up di antara keabsurdan atau dunia yang mengabaikan atau menantang orang-orang yang penggemarnya ini.
Ya di Indonesia Cup dan juga di scrimmage game terakhir ya.
Daya tarik lainnya dari makan bedulang ada pada suasana alam yang indah yang juga bisa memberikan ketenangan di tengah hijaunya pepohonan.
Dan bukan dipelajarinya dari Mbah Sun.
Ya posisi 3 atau posisi 4 gitu.

Sungai Ciwulan, Sungai Wulan di Demak.
Dengan persentase masing-masing sebesar 36% dan 17%.
Nanti lu tinggal jawab setuju nggak setuju.
Yang baru beroperasi pada Januari 2020.
Maksudnya istrinya pas masih pacaran. Iya.
Sekarang kalau sekarang ngelihat ini deh, ngelihat polemik.
Lalu Prancis kalau gua.
Kalau mungkin lu berdua kan belum pernah nonton kan.
Sedangkan mungkin di hari Sabtu atau mungkin hari Minggu itu dia memang punya kontrak untuk bekerja sebagai tenaga lepasan yang dibayarnya itu adalah bulanan.
Nah, ini yang orang-orang mungkin berbentuk di akhir pekan.
Bisa muncul nih keratosis pilarisnya memperberatnya gitu.
Sudah di depan mata satu tiket menuju Olimpiade Paris.
Di Abastalk di episode ke-145 kalau gue nggak salah, masih bareng Vincent Manahem dan Abo.
Maksudnya Pasifik ini secara gameplay udah jalan gitu.
Nah, kalau ini kita mau mengacu ke situ.
Maka dari 4 juta yang kita dapatkan itu harus tetap kita kurangi, Mas, dengan biaya transportasi dan juga biaya operasionalnya.
Trade itu batasnya tengah musim.
Baik itu partus normal maupun sesar, obat-obatannya.
Beberapa saat yang lalu saya berbincang khusus dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Budi Gunadi Sadikin.
Mbak Yohana. Begitu. Oke, Mbak Yohana, Anda katakan bahwa
Apalagi Irak secara permainan mungkin tidak beda jauh dengan Qatar, dengan Jordan.
Itu sebenarnya dengan banyak aktivitas anak muda dan masyarakat itu juga bisa terminal itu ada fungsi lain.
Ke pemain-pemain rookie dari Satya Wacana yang lumayan.
Dan lapas-lapas lama ini banyak sekali di Indonesia.
Jadi benar sekali dan itu juga sudah diakui oleh gubernur dan juga Dinas Kehutanan.
Kini kuliner ini disantap oleh semua kalangan.
Menjadi tim yang lebih oke gitu.
Cuma nonton sekali, tapi gue udah lihat jelas bahwa ini Jason nih.
Jadi sebelum kita mau membeli barang gitu kan.
Ternyata apa ya, tidak seperti apa yang dibayangkan gitu ya.
Alarm akan otomatis aktif apabila sepeda motor menjauh dari sang pemilik.
Agar bisa membangun kepercayaan peserta didik kepada guru.
Kalau sudah dingin, tinggal dikemas.
Robot berbasis sebuah indikator yang namanya mungkin Bollinger Bands.
Tadi udah sempat disinggung sama Vincent kalau masalah Reza.
Dikasih pengalaman juga sama Coach Yobel.
Kisah ini bukan juga hanya soal bagaimana produk kuliner peranakan ini dibuat.
Untuk menyaksikan para pembalap idola mereka.
Untuk kemudian bisa melihat.
Sih pasti rata rata ya. Iya.
Dan itu yang sampai saat ini gue belum bisa lihat apakah dia bisa gitu untuk survive dengan tanpa Anthony Bean gitu.
bahkan kemudian sebagian dari Tiongkok. Tetapi peran India ini sangat penting.
Untuk tidak diekspor karena mereka juga butuh untuk memenuhi kebutuhan pangan dalam negeri mereka masing-masing begitu.
Bisa mengingatkan presiden untuk melakukan suatu hal yang boleh dikatakan tidak beretika.
Atau mungkin Govin gitu yang harusnya bisa lebih step up.
Namun melihat kondisi Indonesia, sistem study loan yang baru-baru ini kita ketahui.
Sementara temuan-temuan ini juga masih kita prosesnya.
Bersama Brandis ya, si BPJ di tiga atau dua pertandingan terakhir mereka. Ya gitu sih paling ya minusnya.
Memiliki anak adalah awal dari perjalanan yang menyenangkan, namun juga tanggung jawab yang besar.
Refresh ke bahasan kita sebelumnya bahwa kompetisi di musim ini kita pakai sistem home away.
Semuanya tidak ada yang ketinggalan.
Timnya pengen kan gitu kan.
Sementara negara lain seperti Jepang dan Tiongkok diprediksikan akan mengalami penurunan populasi anak muda.
Mayoritas klien yang datang ke kliniknya membawa keluhan terkait perilaku hewan peliharaan.
Dampak yang bagus juga bagi para pemain yang belum pernah.
Ketika bermain di Pelita Jaya. Cuman ya.
Begitu orang sampai di Jakarta, orang dipaksa untuk melihat sebuah bangunan warisan Soekarno yang di dalamnya itu ada ruang di mana orang bisa belajar.
Saya harus tahu dulu, Indonesia masuk dalam daftar negaranya kah?
Pada akhir tahun 2023, IHSG menyentuh angka penutupan bulanan tertinggi selama tahun 2023, yaitu sebesar
Karena ada satu pandangan teori asosiasi diferensiasi ya.
Itu yang menurut gue bisa jadi salah satu tumpuan juga untuk tim mereka.
Itu akan jadi apa ya, jadi bahan evaluasi.
Ajakin dong, ajakin Jalu ke Perbanas. Dia kan lagi pusing tuh.
Prioritas lain misalnya ganti kendaraan.
Sampai pusing, bahkan sampai kebingungan nih mau bawa pulang apa.
Hmm. Ya, ya, ya. Menarik, menarik.
Tapi yang menarik adalah sebenarnya kalau kita bicara mengenai kasus ini.
Dan menyiapkan para napi agar dapat kembali ke masyarakat.
Bahkan dalam pendidikan yang bagus ya, yang cukup terkenal kampus-kampusnya.
Terusannya, angkutan terusan yang kami sebut tadi first mile, kalau tujuan berarti kan last mile gitu.
Terus niat wawancarain waktu itu di roadnya masih Hasan Gozali.
Bisa. Si Rorimpandey aja jadi kayak agak kegeser juga.
Bersama Stapak setelah lulus kuliah?
Jadi Boleh diramal nggak Prof kalau sekarang, Prof?
Sesuai Peraturan Presiden Nomor 14 Tahun 2020.
Jangan terjebak pada filter bubble.
Kita tentunya ingin bahwa kehadiran fakta ini sebenarnya akan mendukung kegiatan Pertiwi.
Dikasih banget sama anak anak Dewa gitu.
Saat ini menjabat sebagai Ketua Bidang Ekonomi Kreatif DPP PDIP.
Oh, jadi Karena air datangnya dari belakang sekolah lewat sawah itu.
Dari kemarin, kalau gua kan kemarin.
Di bawah Abraham Damar dan juga Abraham Wenas.
Sehingga seharusnya ya ada semacam pemikiran bahwa harus ada program-program sosialisasi ya.
Kita nggak bisa lepas dari Dior Lowhorn ya.
Partai-partai lama masih duduk di parlemen.
Joseph Desmet ini bukan pengganti Avin.
Intinya ya kita melupakan perbedaan-perbedaan.
Aku kan juga kerjasama sama teman-teman yang tinggal langsung di sana gitu. Berbelanja.
Waktu itu benchnya BPJ ya.
Selain latihan di lapangan, ada pula latihan kepemimpinan untuk para Capaska.
Nih besok kita kan mau ada acara nih.
Mereka tinggal pakai, terus tinggal kembaliin gitu.
Khususnya bagi sektor-sektor tertentu yang terdampak yang memiliki kontribusi dalam program hilirisasi.
Ngatur serangan apalagi di Hang Tuah.
Alternatifnya masih banyak, tentu ada Ferrari, ada Nathan Tjoe-A-On, ada Justin juga.
Jadi salah satu keunggulan daripada derivative market, baik itu forex spot ataupun CFD.
Nah, sekarang ini di rumah masih ada air, Pak?
Sedangkan yang anak anak sekarang yang bermain di liga mahasiswa bukan hanya UMN gitu kan.
Bagi saya misalnya kalau di saham itu 5 juta itu cut loss yang ringan dan cut loss yang wajar atau cut loss yang dengan mudah saya bisa lakukan.
Jika tidak, tentu KPK akan dituduh sebagai institusi yang menggunakan proses penegakan hukum untuk kepentingan politik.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

Karena dia kan industrinya padat karya.
Dan bagi para mahasiswa atau orang tua yang akan mengambil student loan ini,
Tim Jelajah Nusa terdiri atas Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur,
Saudaranya mengalami suatu hukuman yang sangat berat.
Main di Indonesia Arena jadinya tidak jadi, batal karena sepertinya mahal juga ya, Bu, ya, kalau dilihat.
Timnya random gitu kan, dipilih aja.
Karena di dua game terakhir kalau nggak salah.
Pak Gema, ini kalau kita berkaca terhadap informasi yang baru saja ada kemarin.
Jika dibandingkan dengan data seminggu sebelum Lebaran.
Nah, pas tahun kedua lu ada turning point lu, lu dipercaya lah istilahnya.
Apalagi kalau kita ngomongin anak mudanya, ya.
Jadi kita masih dan akan tetap menganggap customer itu raja.
Kita ngomongin karir basketnya Agassi lah.
Nah, artinya bisa jadi ini mereka ini pinjaman online ataupun paylater dan sebagainya.
Gue kan sekarang ada perspektif dari lo yang dari media sama dia yang freelancer kan sekarang.
Melawan Big Four tuh selalu apa ya, selalu cukup seru gitu.
Skuadnya. Iya, masih belum ada pengumuman karena seinget gue tuh ini nanti nama-nama yang
Atau bahkan jika kita cukup berani, berhenti merokok.
Ibu, satu hal lagi yaitu dalam bidang ini pekerjaan ya.
Bagi anak yang belum diimunisasi lengkap seperti yang dianjurkan pemerintah,
Karena ada pemain asing ini gitu.
Lalu mengapa tindakan tidak terpuji ini terus berulang?
Kalau sekarang itu kan kita dukung idol K-pop itu gak cuma sekedar kita menikmati.
Jadi tetap kita adakan itu, tidak melupakan adat-adat kita yang lain.
Siapa emang? Tiga deh, tiga fotografer yang menurut lu. Oke.
Berbagai indikator makroekonomi seperti pertumbuhan ekonomi, kurs rupiah, inflasi, rasio kredit bermasalah, tingkat suku bunga, cadangan devisa, dan rasio utang.
Pertama, memeriksa kondisi keuangan Anda dengan mencatat aset tetap maupun tidak tetap.
Timnas nih agak kecapean sih sebenarnya.
Dan Pak John menjadi salah satu dari pembicara ya Bapak dalam pertemuan MFC atau Men's Food Club yang dilaksanakan pada tanggal
Karena memang banjir di SD ini sampai 2 meter ya.
Di koperasi yang beranggotakan orang terkait Bank BNI itu,
Secara skill set lu lebih lengkap ya.
Kok kayaknya terlalu into dengan Indonesia nih.
Bukan nggak bisa dibandingin sebenarnya kan gitu kan.
Tapi seperti apa analisis dampak ini terhadap citranya?
Kalau nonton badminton kan kayaknya seru banget tuh.
Jadi tergantung tergantung pakaiannya kalau gue.
Hal ini membuat pemerintah optimis di tahun 2024 pertumbuhan ekonomi Indonesia bisa berada di angka 5,5.
Chance jelas PJ ya di atas Bima Perkasa Jogja. Bima Perkasa sekali lagi gue salut dengan perjuangannya Kamedu dan kawan-kawan.
Untuk melakukan pekerjaan ringan sepanjang tidak mengganggu perkembangan dan kesehatan fisik, mental, dan sosial anak.
Mumpung lewat dan gak perlu jauh-jauh beli di daerah asalnya.
Thank you buat yang sudah mendengarkan.
Oke, saya mau ke Mas Leo dulu. Mas Leo, jadi kalau Mas Leo ini pengguna road bike, non road bike?
Kalau PJ sama West Bandit kayaknya nggak ada beda nih.
Oke, tapi masalahnya kemarin waktu dia menang lawan Tangerang Hawks di Indoor Stadium Arena itu Ganti namanya, Pak. Indomilk.
Kayak Bobotoh bisa dukung Prawira gitu kan ya.
Beberapa sekolah kemudian membentuk satu dapur tersendiri.
Ternyata memang benar ya, salah satu rahasia bagi makanan khas yang punya cita rasa yang cukup kuat.
Vincent sempat ini ya, sempat menyinggung tentang Patrick Nicholas. Ini juga.
Gue melihat jadi energi buat Dewa United sih.
Kan ada soft cap, ada hard cap kan.
Itu udah dimulai sebenarnya dari TK gitu.
Pak Natsir itu ingin membubarkan BRIS.
Dan juga mungkin Govinda yang masih belum terlalu terlihat.
Nih, naikin 87 lah gitu.
Masih bisa dalam kandidat MVP.
Tapi ya oke, secara fisikal itu dia posisi 23.
Agar pasokan gandum untuk pangan nasional tidak terganggu.
Juga siap dengan materi pemain, dengan strategi dan lain-lain.
350 perakan lah. Sekarang?
Pemilu yang sekarang juga bisa kita bilang menarik, Mbak Tika.
Petugas di sini juga sempat bersitegang dengan beberapa warga yang memang ingin mengetahui kondisi.
Ini gue sambil ngobrol juga gue belajar nih banyak dari dua senior gue nih.
Dan boleh dikatakan memaksa orang untuk memilih.
Nah, untuk mengetahui lebih lengkapnya sudah ada salah satu WNI di Tallinn, Estonia, ada Dini Ratsepso.
Preman-preman kayak ya preman-preman dulu lah.
Ada usaha lain kan bisa dimanfaatkan.
Pak Budi, berarti ini nelayan-nelayan terutama yang di kepulauan kecil-kecil.
Sedikit mungkin kalau saya membacakan kasus yang sangat viral juga dan menyayat hati kita.
Yang sentuhan gamelannya terutama itu saya ikut.
Mari kita tanya pendapat warga.
Ya pemainnya mungkin role nya nggak tahu.
Tapi dia menunjukkan kemarin di SM, saat main lawan SM dia bisa melakukan defense yang baik gitu.
Dan gue mengapresiasi Samin Swin dengan kerja kerasnya.
Jadi kita kasih harga wholesale di retail.
Ngeliat-ngeliat transfer ini Bali sama Dewa.
Tapi lu tadi ngomong lu SD sama ke SMP itu baru pindah ke Alsut. Emang lu sebelumnya tinggal di mana? Di Tangerang atau di Jakarta?
Masjid Asmaul Husna juga mempunyai ruangan yang luas.
Si coach Ito banyakan main si Vincent dibanding si Dior gitu.
Dan sampai kemarin di DKI Jakarta sendiri sudah sebanyak 458.527 dosis yang sudah disuntikan untuk dosis ketiga.
Siapa yang lu inget, gue gak inget dia sih.
Dan ini karena faktor dari global juga ya, setelah rilis data pertumbuhan ekonomi Jepang dan juga Inggris.
Yang lolos ke babak berikutnya di Jakarta.
Tapi kadang di game selanjutnya banyak turnover kayak.
Apalagi dia masih punya.
Memang kalau ngomongin pertemuan pertama kita nggak bisa ngomong banyak ya karena udah.
Ngebuktiin nih gue kembali ke IBL gitu.
Ini harus siap-siap minuman yang banyak karena pedes banget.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
Inilah yang kemudian kami saat ini memiliki apa ya.
Di masa awal pandemi, bisnis lahan parkir stasiun sempat terpukul ketika ada pembatasan sosial dan banyak karyawan bekerja dari rumah.
Kalau gue lihat beberapa big match tuh yang nonton tuh sampai berapa puluh ribu gitu kan.
Lebih gokil lagi supaya bisa ngebantu teman-teman lainnya gitu kan dari segi rebound.
Pemain asing dari Bali United yang satu lagi.
Namun pandemi nampaknya berdampak signifikan terhadap kondisi yang terjadi di Pasar Baru.
Tapi di game kedua momentum gamenya Prawira sebenarnya masih ada.
Ketemu lagi kedua kalinya di.
Walaupun dengan dua ACL yang dia punya.
Adalah Midah yang kerap disapa Bu Mardi yang menjadi salah satu inisiator Bakpia Mino.
Mutusin ngambil si Carl Patrick kan.
Dan bisa ngegas dari awal itu sih kalau gue. Iya.
Dia bisa memanfaatkan pemain-pemain lokal dengan baik.
Malam, tergantung banyaknya musisi yang tampil.
Boleh dibilang cukup penting gitu di tim.
Gili Labak, pulau seluas 5 hektar ini menjadi salah satu tujuan wisata andalan Jawa Timur.
Apakah Mas Hani dapat mengatakan?
Dan di 2024 ini.
Menyatukan pileg dan pilpres itu tidak terbukti.
Terus SD di Dian Harapan di Karawaci.
Kayak Vincent kan sebenarnya di Dewa kan itu.
Dan sukses untuk Fakta.
Hal ini juga diamini Muhammad Faisal.
Gara-gara kemarin gak kepilih.
Manahem yang sudah absen tag podcast selama 3 bulan terakhir. Terakhir kita September ya. September. Itu pun
Tapi menit bermainnya tuh nggak ada gitu. Ya.
Sebenarnya dari tahun lalu gue udah liat dia.
Setelah melewati gerbang tol Ciawi, memang sempat terjadi kemacetan menuju Gadog sekitar 1 hingga 2 km.
Dari bakpia kita pun tahu bahwa makanan yang identik dengan daerah tertentu tidak harus berasal dari daerah itu.
Capaian ini membuat pemerintah optimis pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2024 bisa mencapai 5,5%.
Papa udah oke kalau kamu mau jadi pemain binaan Stapac.
Itu 3 pointnya auto masuk harusnya dia.
Carinya atau disembunyiin yang sama yang nggak kelihatan juga nggak tahu. Beberapa ulasan.
Kamu kalau mau masuk ke kelas 11, kamu bisa langsung.

Ya, agar nggak pincang-pincang lagi. Kalau kayak kemarin mainnya memanfaatkan Leo, memanfaatkan.
Hal ini bukan tanpa alasan.
Dan ini juga membantu kami bagaimana mereka merasa nyaman belajar dengan sesamanya.
Biar nggak terlalu memaksa main di bawah ya karena memang.
Karena proses pengajuan pembubaran partai hanya dapat dilakukan oleh presiden.
Sampai kapan Pak kalau pemain lokal?
Nah, 17 tahun itu relatif sangat sangat pendek kalau apa namanya.
Prepare sih dari masing-masing tim karena berarti kalau dari IBL sendiri nanti bakalan ada jedanya.
Agar di bawah 40 tahun ini memang memberikan jalan.
Bahwa ya ini di bawah 19 tahun itu kan berarti kan lulus SMA gitu kan.
Sambil diberi inai, keduanya mengenakan pakaian adat pesisir Sibolga.
Data Kependudukan dan Catatan Sipil atau Dukcapil Kemendagri.
Tiba-tiba sekarang ke Louvre ternyata oke juga dilihat-lihat.
Nggak dimasukin ke dalam binaan SM. Iya. Benar.
Kami tidak dapat mendengar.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
Mantap. Mantep nih. Mantap.
Dengan Israel sejak puluhan tahun lalu. Ketegangan yang terus terjadi antara kaum Yahudi dan kaum
Run sudah memberikan uang muka pada barang yang diincarnya, namun tidak melunasi saat barangnya.
Dari mulai maghrib itu saya anjurkan sudah tidak makan berat-berat. Ya.
Bali, BPJ, Joseph ya.
Emang kalau kapten tuh mengalah.
Kan pemainnya nggak nambah lagi ya. Hanya tiga asing dan secara komposisi harusnya mereka.
Bahkan tidak mau makan sama sekali, jarang minum, air seninya kurang.
Dok, banyak kan kemudian pasien yang mengalami osteoporosis sebetulnya baru kemudian melapor ataupun.
Dengan asumsi bahwa nantinya paslon nomor 2 Prabowo dan Gibran ini unggul atau menang di Pilpres 2004 ini.
Nah, sebetulnya bagaimana sih kita mengindikasi awal bahwa kita tuh memiliki gejala ataupun penyakit osteoporosis di dalam kita?
Nanti kita tunggu aja gimana.
Seperti Kota Bandung dan Cimahi.
Sebuah gerobak kecil menjajakan makanan nasi ulam khas Betawi sejak 1964 silam.
Makanya dia mencoba beberapa kali skema gitu kan.
Meskipun tanggul yang jebol telah berhasil ditutup kembali.
Ebiet G. Ade udah lumayan.
Apalagi setelah misalnya Ganjar kemarin resmi dicapreskan.
Perancis ya, Perancis sama Amerika di final.
Dan Pak Budiono pada waktu itu.
Ada yang bagian khusus mencari kebocoran.
Ya boleh dibilang musim ini adalah salah satu musim yang paling seru ya.
Karena itu ya, apa dimaksudkan untuk menekan harga atau sumbangan atau bagaimana itu?
Ya udah start lebih dulu ya dibanding tim tim yang lain gitu.
Jadi TPA ini pernah terbakar.
Di season IBL tuh bisa lebih compete lah sama.
Jadi kayak ya mungkin itu yang membuat timnas jadi kayak terbombardir gitu sama 3 pointnya Jordan.
Nah, di mana? Di Jalan Pathuk.
Tiga atau empat tim yang.
Pointers made paling banyak di musim lalu.
Pengelolaan sampah di pulau ini dilakukan secara swadaya oleh masyarakat.
Yang bisa menakutkan si para calon debitur ini ketika dia meminjam.
Karena kadang-kadang nih kalau ngelihat Quintin Dove sama si Jabari Bird main ini.
Kelihatan baik-baik, tapi di dalam dirinya.
Maksudnya di beberapa game terakhir tuh coach Tondi.
Cuman ya salah satu jangka panjang.
Tapi so far target lu nanti ke depan apa nih?
Kalau yang sekarang nih presiden terpilih nih siapa pun nanti.
Bukit-bukit di kawasan pantainya pun menawarkan pemandangan yang eksotis.
Bagi Putri, panjangnya rangkaian pernikahan adat pesisir Sibolga menjadi kebanggaan tersendiri.
Gue nggak nyangka juga si Shane Larkin ini bisa jadi bintang di Euroleague ya.
Tapi emang kalau gue liat tuh NS tuh sebenernya.
Rencananya Liga Esport Nasional 2023 akan digelar di 6 kota yang ditunjuk oleh pengurus besar Esports Indonesia dan Garudaku sebagai operator resmi Liga.
Ada perubahan asing yang tentunya bakal jadi tambahan buat skuad mereka.
Bisa menjadi apa ya, wajah baru lah, wajah baru Red Star Belgrade gitu. Dan ada, jangan lupa juga masih
Mereka harus menghafal pemilik-pemilik kendaraan yang biasanya berlangganan.
Robinson di tahun 2022 gitu.
Kalau di bola tuh sebenarnya jarang ya orang yang ngasih kuliahan gratis tuh.
Tapi kalau kita bicara soal lagi lagi fokus terhadap war ticketnya, ini kan juga pasti menimbulkan sejumlah sisi psikologis yang juga mungkin berdampak kurang baik gitu kan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pertengahan Januari minggu kedua kalau nggak salah mereka.
Nah, di sinilah kemudian letak sumbatannya sehingga menyebabkan relatif kita hanya bisa berpegangan pada angka real saja.
Tapi punya finansial cukup. Yang bagus.
Muhammad Syahril bahkan menyebut adanya kemungkinan pencabutan pelonggaran.

Jadi laju penularannya Delta ini memang naiknya 3 sampai 4 kali lebih tinggi dari yang Alpha.
Dan yang ketiga, di laga terakhir nanti saya pikir harus ada kemampuan yang lebih klinikal dalam hal penyelesaian akhir ya.
Yang karena itulah kami dari Projo sepakat untuk mendukung Bapak Prabowo.
Tapi kalau hanya sekedar eksibisi.
Tapi saya akan terus membantu masyarakat selama saya bisa.
Dan penurunan muka tanah ekstrim di pesisir utara Jawa.
Menikmati masakan sendiri memang gak ada lawan.
Kalau dari data ini saya tidak punya kapasitas untuk menganalisis.
Masih tidak terlalu signifikan, jadi tidak perlu ada renovasi maksimal.
Keberanian dia untuk mengambil tembakan-tembakan dari jarak jauh.
Melihat kekurangan ini, apa yang harus diwaspadai juga untuk Indonesia?
Kan itu sistemnya ada draft tuh.
Belum ada lawan yang bisa menemukan.
Jangan takut kepada pelaku-pelaku illegal logging.
Sekarang. Iya kan yang Nikon masa udah ganti.
Untuk memperkuat sistem presidensil kita.
Sebenarnya kalau lawannya secara kelas di bawah dia gitu.
Cuma anak basket itu biasanya oke, mereka tanding basket.
Kalau dari daftar memang tiga pemain ini yang paling.
Yang untuk proses pendampingan.
Nasi Krawu ya dikit, geser dikit ke Gresik ya.
Hawks sih sejauh ini ya, sejauh ini kan nggak banyak berubah juga ya.
Dulu yang mau nyebutin? Boleh dari gue dulu. Gue ada tiga pemain. Yang pertama gue punya Agassi Gontara.
Sembari menunggu siapakah pemerintah Indonesia selanjutnya,
Telah merilis laporan penyelidikan akhirnya dengan 19 rekomendasi.
Jadi bingung juga.
Compete ya, compete dengan Dewa United, dengan Pelita Jaya gitu.
Nah, ternyata tanggapan terbesar itu teng teng kita bisa lihat di data ini.
Ada di belakang dari bak penampungan ini.
Tapi kalau setahu saya ada beberapa dari biro data ya.
Karena gue jarang lihat juga dia tembak tiga angka.
Berkait dengan perubahan iklim.
Mungkin sementara itu bisa mengontrak lebih dahulu.
Jadi saya pada waktu itu lebih memilih bergabung ke mendukung partai yang lebih kecil.
Dan akhirnya Prawira lawan BPJ nggak jadi main.
Kalau pemakai dari dulu perdebatan ini kan harus kita ulangi kembali.
Kita bahas bagaimana suara warganet plus 62 sampai dengan hari ini soal eksistensi Bjorka. Bergabung bersama saya.
Langsung jadi utama gitu kan. Iya.
Memang banyak banget nih lapak penitipan kendaraan sepeda motor di Jalan Stasiun Depok Lama, Kota Depok.
Kini jumlah pengikut di Instagram mencapai 1,7 juta dan 1,6 juta pengikut di e-commerce.
Nah, biasanya sapi-sapi ini makan makanan sampah organik ya.
Belum kayak, wah gue pengen jadi ini.
Karena yang game ketiga kalau boleh jujur yang paling full gue tonton gitu kan sampai akhir.
Udah gue post di story juga.
Dan menghasilkan beberapa foul untuk pemain-pemain Matrix.
Iya. Ini apa maksudnya kan kalau di luar kan bisa apply juga kan kita ya, CV apa sih namanya, scholarship gitu-gitu ya.
Sebagai Menteri Sosial Kabinet Pembangunan 7.
Mirip-mirip jersey lama ya yang waktu Asia.
Overall tempatnya bagus, wahananya seru-seru. Cuma aku tadi cuma nyobain yang surutan panjang itu.
Adapun Indonesia kembali kedatangan 5 juta dosis vaksin dari Sinovac.
Ini sangat membantu dan bagus banget sih.
Blazovic ini permainannya kayak gimana nih?
Kita tanyain ke Prof Yusril gitu.
Tapi tenang, di Ragam Kuliner saya akan
Kita di sini semua harga saya punya bandrol untuk membuat konsumen tidak merasa bahwa oh kok dia lebih murah, oh kok dia lebih mahal.
Kalau buat dia ngomong di basket sih oke.
Gila, didukung banget berarti ya.
Karena kan baru gitu kan.
Dan apakah kebijakan-kebijakannya pro investasi? Irin Wardani, Dwi.
Di sepanjang jalan berderet toko-toko yang menjual aneka kerajinan keramik.
Nah, di situlah window-nya mereka untuk trade.
Memang berapa kali itu ditawarkan.
Itu gue dibilang siap banget enggak.
Itu sih tambahan ya.
Yaitu yang pertama, resiliensi perekonomian domestik.
Dan ini masih dibuka sampai dengan tanggal
Nah, ini yang menurut saya itu bisa digunakan juga untuk pinjol ini masuk dalam klik.
Jeremy juga latar belakangnya musik sebetulnya.
Ini pemain-pemain muda yang tadi Fauji bilang.
Jadi kadang-kadang kita suka tukar-tukaran makanan gitu.
Para bukan penonton, pengguna media sosial kita lebih besar kena dengan gimmick.
Dan kayaknya seru kalau kita bahas lebih lanjut ya, Bo ya.
Dewa tuh termasuk tim yang paling gercep ya.
Temu kangen juga sama idola ya tanda kutip.
game by gamenya Prawira di BCL ini bahwa
Pada hari ini saya sebagai Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kemudian juga untuk memproteksi atau support ya, support dari tulang-tulang tersebut.
Nah, ini dia, ada daun kemangi.
Itu maksudnya seperti Buket katakan tadi.
Kalau mungkin kalau gor-gor kayak Sritek yang udah sering dipakai serian ya itu udah gak pusing gitu.
Berkat ketekunannya, pembeli produk dari mantan guru honorer ini banyak berdatangan tak hanya dari kota besar.
Oleh karena itu, untuk mempersingkat waktu.
Keuntungan bersih Freeport juga naik 30% tahun ini dari 10 triliun rupiah pada tahun lalu menjadi 40 triliun rupiah seiring dengan adanya peningkatan kapasitas produksi.
Saya akan mengolah beberapa masakan yang biasa dijajakan.
Sekitar 13 km di utara Yogyakarta.
Sekarang saya lihat trennya agak naik ya.
Meski begitu, masyarakat tetap diminta untuk berhati-hati karena ancaman COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Keuangan lapas sangat terbatas.
dr matthew he adalah seorang ahli endokrinologi yang berbasis di darwin
Nah, tentu ini meningkatkan beban terhadap lingkungan yang ketika cuaca ekstrim.
Ngelihat pemain-pemain yang dipilih oleh para tim ini menurut lu gimana?
Melihat ada coach baru, ada heritage, ada pemain asing.
Akhirnya Hang Tuah berhasil.
Dan menurut kita juga orang-orang Indonesia juga harusnya bisa lebih aware.
Udah puas lah ya berbagai macam rekomendasi kuliner yang bisa saya hadirkan di hari ini.
Suasana. Pengunjung pun tidak diberi batas waktu alias bisa jalan-jalan dan foto-foto sepuasnya.
Ada yang pro, ada juga yang kontra terkait hal ini.
Di mana Pondok Pesantren Al Zaitun menampakkan saf jemaah perempuan dan jemaah laki-laki bercampur tanpa penghalang.
harusnya sih bisa ya karena ini kan pasalnya juga ada yang berbeda sih di jeda ini gitu
Maksudnya pemilihan shoot selection nya nggak bagus.
Artinya bagaimana pool ini juga ikut dari bagian pengawasan kepala terminal.
Tapi memang biasanya dalam acara ini lebih banyak kemerungsung gitu ya.
Nontonnya mati nyala mati nyala tuh di HP.
Jadi kalau dari segi kulinernya tadi lumayan, pilihannya beragam dari Nusantara.
Tapi di bukit-bukit yang kiri kanannya sungai itu disebut sebagai das.
Apakah dia lancar atau dia tidak lancar.
Ada tambahan dari pemain asing baru, coach baru, ada refreshment di situ.
Kalau misalkan terlalu banyak kesalahan.
Nah, Joshua Otto ini secara skill set mungkin akan lebih kelihatan.
Kalau saya lebih mengukurnya adalah time yang kita pakai dengan earn yang kita dapatkan.
Mereka punya deadly pick and roll sih.
Membuat orang jadi memilih.
Mungkin akan memberikan element of surprise.
Besar ya, seperti hilangnya.
maka kita harus mempersiapkan di atas satu ratus lima puluh bahkan sampai dengan dua ratus lima puluh
Sementara itu, Amir Burhanuddin.
Mungkin ya, mungkin cuma Rans doang loh yang belum punya jati diri. Dalam artian ya ini fansnya Raffi Ahmad.
Karena semuanya akan berkaitan, Mas.
Gitu. Kalau kita lihat dari sisi lokal, cukup menarik juga Fisyaful Amir yang masuk dalam kategori MVP di Halo Basket ya.
Lalu dampak lain ya pasti.
Yang gak main. Okja yang gak main. Dia DB kan.
Kebetulan nanti datang lagi nonton pertandingan.
Untuk mengawalinya berat, tapi untuk ke depannya.
Itu gue sih kaget ya pas coach itu masukin Arigi ke line up.
Dari pemain asingnya pun bisa step up.
Dibanding gue nyari nama besar gitu misalnya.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
Adapun khusus untuk periode bulan Januari hingga Maret tahun ini,
Apakah mereka secara kesehatannya sudah lolos screening, setelah itu baru diperbolehkan untuk divaksin.
Bahkan menelan korban jiwa.
Hitungan kami sudah lumayan. Ya.
Kalau harga di atas 200 lebih atau 300 itu harus customer harus megang barangnya.
Dengan minimnya poin dari Quintin Dove.
Nah, waktu itu bisa terjadi seperti itu karena kenapa?
Ini Dewa punya chance di situ ya.
Yaitu masih ada kesenjangan upah antara perempuan dan laki-laki lebih dari 20.
Kalau Jacob Lobu tuh gue yakin levelnya dia udah di situ.
Secara entertainment pastinya lebih oke untuk bisnis IBL nya gitu.
Lu ya? Ya, itu di bawah ekspektasi.
Itu sebabnya saya pengen sampaikan di sini, rumah sakit seberapapun kita tambah tidak akan pernah cukup. Ya.
Fakta yang kita temukan, bus tersebut adalah bus antar kota dalam provinsi.
Kelima pasal ini menimbulkan pertanyaan, jika RKUHP resmi disahkan oleh pemerintah dan juga DPR,
Supaya mereka nggak terlalu sering juga banyak datang ke kita gitu, Mbak.
Walaupun ya itu inilah ya charity atau kayak friendly aja.
Dan saat ini jumlahnya menyisakan 100 unit usaha yang menaungi sekitar
Sebenarnya agak sulit ya, karena kan kayak gaji pokok kan nggak terlalu besar. Untuk sekarang ngalamin banget ya.
Pemain asing datangnya sudah jauh-jauh hari.
Selain itu, tim KNKT juga memeriksa korban kecelakaan.
Namun yang terpenting lagi adalah bagaimana investor melihat faktor fundamental dari perekonomian kita yang dinilai baik.
Yang kedua, membiasakan perilaku hidup sehat.
Di antaranya masalah ketahanan, masalah warna, masalah bentuk sama presisi.
Saya juga punya personal, ini jadi personal karena memang tante saya pun wafat.
Pada saat kuliah sih, masih kuliah, sekarang udah gak tahu tuh orang ke mana.
Sekarang surut pun masih nyisa sekitar 20-30.
Mungkin lanjut Ji, Chen untuk teknis pemain Chen. Ji. Iya, untuk teknis pemain sendiri. Teknis pemain boleh, Ji. Oh iya, untuk teknis pemain sendiri sih yang didaftarkan.
Sehingga audiens tuh kaget gitu.
Terus lu kasih alasannya kenapa?
Kalau kita ngomongin target, kira-kira.
Justru bisa tampil konsisten dan bisa naik nih peringkatnya dan masuk ke playoff.
Jojo yang manggung ya kita berempat bantuin dia, entah.
Ini ke rumah dulu, Mas.
Sangat apa ya, gue ngeliatnya ternyata berbeda gitu dengan ekspektasi gue. Berat ya kalau cedera gitu.
Tapi itu kan lu bilang juga tuh di video Augie kan sebenarnya lu baru.
Dan untuk pemain asing gimana?
Bisa bantu Jordan juga yang bisa mendominasi di pen area.
Dan 20 hari ini sudah mulai.
Sebuah wilayah yang terbentuk di lingkaran kepemimpinan seorang yang mempunyai predikat jagoan.
Mengajari anak-anak murid SMP kesenian pesisir Sibolga ini susah nggak?
Agak takut falling gitu.
Di regular season juga sudah main beberapa game gitu kan.
Ya udah tadi kan segmen 1 kita nggak ngomong juga sih segmen 1.
Tetaplah kita menjamin silaturahim dan kekeluargaan.
Ini adalah undang-undang yang muatan politiknya nggak gede.
Satu juga kan kepala kambing muda.
Dewa United memanfaatkan slot naturalisasi.
Karena gue juga dan Vincent juga masih belajar tentang hidrolik.
Sarua lebih pendek lagi.
Bisa jadi kalau dia bisnis akar 24 jam ya aktivitas itu yang tumbuh gitu kan.
Menurut gue sih Jauh di bawah dia. So-so.
Gue mungkin, tapi dia rookie recommendation juga masuk dalam Rookie of the Year kan?
Walaupun ya dia posisinya sangat penting.
Misalnya terjatuh ataupun patah tulang.

Dan ada berapa penumpang yang sudah menggunakan LRT Jabodebek ini?
Ini yang kayaknya buat saya perlu menjadi satu catatan ya.
Untuk menjadi komitmen bersama untuk mendesain ulang.
Pokoknya nggak main bola, nggak main sport aja 2 tahun sampai SMP kelas 2.
Saya dari sisi ini saya melihat positif dia ada kesiapan mental.
Jangan-jangan ini pengalihan isu aja, karena kalau kita lihat data yang di-share juga sama Mas Fahmi.
Dan itu akan difokuskan untuk mengembangkan UMKM berkenaan dengan untuk apa namanya perekonomian masyarakat.
Dan hari ini sore insya Allah lanjut ada kegiatan penyemprotan cairan disinfektan.
Dengan sejumlah catatan, analis memprediksi window dressing berpeluang terjadi di tahun ini.
Di sini nunggunya lama, tapi ini worth it banget.
Satu lagi di game Arab tuh gue melihat.
Dulu deh, nggak apa-apa dulu. Mic-nya.
Dan emang rencananya gue bakal balik musim panas.
Nah, kita berbicara mengenai skema pembiayaan itu tadi.
Secara kesiapan 11 tim menurut gue sudah cukup matang ya.
Sehingga kalau ada robot yang berani mengklaim bahwa dia memiliki kemungkinan profit 1% sehari, 6% sebulan, dengan kepastian 100%, ya, itu tidak mungkin.
Tapi kita juga nggak boleh luput ya bahwa dengan para pemain lokalnya pun.
In donations and other things as well. But we'll stand with the Far North Queensland communities as long as it takes to get them back up on their feet, because it's a bloody beautiful part of the world. Perdana Menteri Albanese mengatakan kepada Channel 9.
Pemasukan, bisnisnya udah berjalan.
Kosong nggak masuk gitu. Vildan juga nembak nggak masuk gitu. Paling ya Hans aja sih yang cukup.
Yang jauh sekali di Eropa sana ya, Mas Iqbal ya.
Sehat secara kantong, sehat secara fisik gitu.
Iya benar. Kayak si Papen ya Chen ya, hitungannya ya Chen. Wah ngelek nih dia nih.
Suntikan yang sangat luar biasa tentunya untuk second layer.
Nama-nama seperti Aven yang kemarin kan udah gue sempet singgung juga ya ke lu ya.
Jadi sebuah kultur dari tim itu sendiri gitu ya.
Salah satunya adalah kesehatan ibu.
Apakah ada bedanya atau sejauh mana kalau ada bedanya antara fakta ini dengan Pertiwi?
Apa bisa memudahkan masyarakatnya dengan menunjang transportasi itu tadi.
Kenapa kemudian pemerintah terutama Kementerian Kesehatan?
Dan praktek orang dalam yang tadi saya sampaikan akan merusak sendi-sendi kehidupan bernegara kita.
Sampai CEO globalnya saja sudah bilang supply-nya nggak ada.
Baju baru ya, warna oranye. Waduh, gila lu.
Itu tidak mampu untuk menahan varian Delta.
Tapi memang ada apa ya, ada caranya, ada tahapannya itu tadi ya.
Tepung beras, dan racikan lain sebelum digoreng.
Nggak boleh lemes-lemes, harus tetap semangat.
Tetapi implementasi dari regulasi ini belum nampak.
Ini adalah hari yang dinanti oleh Putri Kartika Panggabean.
Nah, siapakah yang bisa masuk ke Korea Selatan?
Semifinal yang bisa dibilang cukup panas banget.
Ini bisa terjadi di Indonesia dengan kasus yang sekarang bergulir?
Gak apa-apa. Minum aja dulu santai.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
Bench player mereka agak agak sulit untuk West Bandit sih.
Tadi perhitungan sementara sekitar 3,5 M supaya bisa mengatasi itu.
Yang jumlahnya sekitar 98 juta jiwa.
Atau kita katakan rumah sakit, misalnya amit-amitnya ya ada kebutuhan operasi gitu.
Cuma secara defense dia masih bisa membackup lah gitu.
Karena spot favorit dia menurut gua, walaupun dia big, dia nggak suka main low post.
Di tahun ini. Bukan berarti.
Maka dari itu kami melihat bahwa.
Mungkin ini cuma tiga nama itu yang menurut gue.
Untuk bersaing di top 4 di IBL Tokopedia 2024 gitu.
Puas menyantap mie klepot, saya lanjut dengan menjajal makanan khas Korea yang banyak disajikan di sini.
Jadi memang menurut saya perlu apa ya, perlu total gitu.
Pada sudut kota kali ini kita akan melihat aktivitas yang ada di Pasar Badung.
Pemain yang tepat gitu untuk direkrut ya.
Gue juga gak tahu, tapi perkiraan gue segitu.
Kebijakan penggunaan masker di ruang terbuka jika terjadi lonjakan kasus yang signifikan.
Lumpuhnya Stasiun Tawang karena banjir ini pun membuat sejumlah calon penumpang harus kerepotan.
Ya, Dea, betul sekali. Saat ini saya berada tepat di Reservoir Komunal Marunda.
Ibu bapak kami bisa membaca.
Korop, iya. Sekarang gini, kalau lu jadi Rocky.
Pak, lu pernah ini enggak sih?
Itu sih akan terdepan untuk jadi Kandidat MVP gitu. Kandidat MVP.
Apa justru harus, aduh ini pagi-pagi harus masak dulu nih, apalagi untuk keluarga dan lain sebagainya?
Nggak tahu ya, mungkin kita bisa bandingin. Banyak, Chan. Jadi
And we've seen two people jailed.
Dan ini kan juga menunjukkan betapa apa namanya itu.
Jadi biar kita bisa bersinergi begitu.
Cuma sama kayak tahun lalu, cuma beda dikit.
Dan bagus juga kontribusinya.
Apalagi di Bali kan dia sempat masuk ke dalam nominasi rookie.
Tidak punya kemampuan yang bagus untuk bisa mengelola daerah maupun bangsa ini.
Ini sudah tidak ada lagi kerak-kerak yang menempel.
Karena mungkin dia sempat ketutup sama si.
Ya, Chen, pemain asingnya. Ya, benar, benar, benar. Dan pastinya lebih seru dan beberapa pemain asing, kalau gue lihat pemain asing yang udah lama, udah kemarin main di
Dengan beberapa pemain veterannya.
Indonesia Cup kali ini. Makanya mereka.
Ini kita take di tanggal.
Di video terlihat mereka ikut mengusir.
Menukar Bima dengan salah satu pemain Bali.
Karena memang ini kan politik sebenarnya.
Mempertahankan objektif mereka yaitu.
Sebuah produk kuliner akan bisa dikenal sebagai bagian dari identitas suatu masyarakat tertentu.
Gue gak tahu mungkin karena rekan satu timnya, tapi dia bermain cukup lebih leluasa gue melihat di Partizan gitu.
Total lebih dari 200 juta vaksin telah diterima Indonesia.
Baik, jadi ini scoring sistemnya adalah 1 sampai 5.
Kalau semua pemain lokalnya fit.
Tapi kan udah gak ada. Heeh.
Ada makna mendalam di setiap tahapannya.
Cuma ya kalau dari gue sih belum terlihat ya visi ininya.
Kewaspadaan tetap harus dijaga.
Pengalaman dan mental yang Satria Muda punya sih.
Konsepnya, jadi konsep tema sentralnya mengenai lahir, hidup, mati itu sebagai sebuah sajian perform.
Secara total, proses pembuatan keramik dari tanah liat menjadi sebuah pot bunga bisa menghabiskan waktu hingga 3 minggu.
Dan kita lihat data di OJK juga.
Ya gue harap di offense nya juga dia bisa kasih perubahan sih.
Selain itu, pada saat menjelang eksekusi, Hasan Makarim selalu memberikan kain putih untuk dipakai.
Tapi arti di belakangnya adalah bahwa.
Karena lebih cepet sih, nggak tahu ya. Gue belum pernah foto bola sih.
Dan Abo nanti bakalan live TikTok ya?
Dan Satria Muda juga nggak mau.
Nah, itu harus dijaga dengan yang saya sebutkan tadi, Mas.
Karena Pak Jokowi sendiri secara pribadi tidak maju lagi sebagai calon presiden.
Setelah dingin, penyajian serabi Notosuman ini digulung dan dibungkus daun pisang.
Lalu kita keluarkan misalnya untuk cicilan dan juga untuk hal-hal yang sifatnya lebih.
Jadi bisa selalu kepake di Rans.
Yuda, nama Yuda begitu penting sekali perannya di lapangan.
Jadi ya untuk teman-teman belum ada juga yang belum pernah datang sama sekali.
Belum booming tuh. Belum booming ya. Belum booming tuh virus.
Bo, Sen. Ya, ya, ya, ya. Betul sekali. Obat Borneo menang.
Cukup penting di kubu Dewa United pertama.
Seperti apa sih yang dibutuhkan Indonesia?
Apakah itu mampu Pak untuk memenuhi kebutuhan oksigen kita?
Walaupun ya memang belum terlihat banget ya, cuman ya Fernando juga pastinya masih.
Mungkin itulah dua itu bisa di otak-atik lah.
Gaston juga sama, konsisten gitu.
Dan gue melihat juga beberapa kali Anthony Bean oke, udah cukup apa ya, udah cukup ngeklik lah antara Anthony Bean sama pemain lokal.
Udah ada di game ya.
Jadi mungkin trial and error gitu.
Itu udah ketahuan kan, belum 8 bulan ke depan nanti kita simulasi sekian kali sekian ditambah 60%-nya lokal.
Apakah yang perlu diantisipasi nih besok di Pilpres besok?
Ada yang memperhatikan lebih dominan gimmicknya.
Jadi saya milih Fakultas Hukum mulanya.
World Cup masuk di bulan Agustus.
Setelah dimasukkan, langsung kita aduk.
Syarat yang diatur di dalam ketentuan Undang-Undang Dasar disebut ketentuan itu.
Gue juga ingat sih, gue baru bisa ngegambarin pertandingan tadi tuh gimana.
Yang harus diperhatikan ya Mas, saya flashback sebentar terkait patah tulang.
Karena ada tambahan dari si Michael Qualls ini sih.
Terima kasih Pak Ardi untuk perbincangan pagi hari ini.
Kerap membuat masyarakat tergiur sehingga mau menyetorkan uangnya tanpa ragu-ragu.
Karena yang gue lihat kalau dari masing-masing grup ya.
Tadi diceritakan oleh Mas Arya.
Ya, karena untuk biar tamu-tamu yang lain bisa untuk tukaran-tukaran juga ya, Bapak.
Kalau Althof ya kita tahu jelas dia shooter ya.
Pada hari Jumat malam tanggal 8 Maret.
Dan dia manfaatin itu benar-benar bagus di beberapa game scrimmage ya. Gue harap.
Agar kemudian oke dan juga bisa dinikmati oleh para konsumen dari restoran ini.
Makanya ini PR-nya Coach Ricky bakal berat banget sih di masa jeda kompetisi ini.
Dengan catatan di kuarter 4 tuh Borneo nggak pakai asing ya.
Terus kita mau ngeluarin 2 juta, 3 juta.
Padahal kita tahu tidak sepatutnya kan media sosial dijadikan.
Berawal hanya berjualan aksesori di pasar-pasar tradisional.
Padahal kalau itu diberikan ke pusat semuanya kan jadi bagus, orang makin senang.
SM musim depan. Walaupun belum ada statement resminya dari SM ya.
Bukan dulu sih, dulu kayak kan beberapa kita pakai merch kayak misalkan.
Karena engagementnya menghasilkan besar sekali.
Gue lupa itu Supercopa kalau nggak salah.
Mungkin gue mulai dari Rans dulu ya.
Yaitu berupa bantuan iuran bagi peserta BPJS Kesehatan.
Tapi yang sebelumnya udah berlaku seperti itu.
Keberadaan Hasan Makarim tidak hanya dibutuhkan para narapidana.
Adalah alun-alun Kota Batu yang berjarak sekitar 8 km. Sampai di sentra kuliner alun-alun Batu. Di
Nah, itulah menjadi hal yang menarik itu.
Dan juga tadi gue sempet singgung juga Rizky Ardinava ya.
Kita tuh harus bisa buat brand image kita.
Dan dapat juga saya informasikan bahwa untuk kualitas air yang ada di Reservoir Marunda ini sudah dicek.
Tapi kalau menurut saya kita sudah bisa tampil di playoff Olimpiade.
Ya walaupun dari segi posisi gitu kan.
Dalam konteks ini menerima aliran dana korupsi dengan sengaja.
Jadi satu persatu kita audit dan baru selesai di awal Juni.
Dengan diperhitungkan jumlah menang kalahnya.
Itu sebenarnya bahasa Belanda.
Ya, misalnya nih pemain UPH, misalnya kita ngomongin.
Notabene harusnya bisa mereka ambil nih kemenangan, tapi justru.
Prawira Dewa kita bahas dulu mungkin.
Secara global berdampak lebih besar kepada perempuan daripada laki-laki.
Tapi dengan kedatangan Azardin Praditya.
Dengan sejuta pesonanya, menyimpan kisah pilu.
Yang mungkin akan menjadi rising star ya di turnamen kali ini. Iya, iya.
Seluruh makanan selanjutnya akan dijajarkan di meja panjang.
OJK ya Mbak ya, data dari OJK untuk yang anak muda gitu kan.
Saya mau jelasin. Pertama, status.
Dari grup fase grup pertama.
Yang berdampak pada peningkatan penjualan mereka.
Di era modern sekarang, lu nggak bisa nembak tiga angka, ya itu sangat memudahkan.
Menurut Yanti, berbicara dengan hewan yang ia maksud tidak menggunakan bahasa yang spesifik.
Begitu kami ke Melbourne.
Seorang Saverius Prawiro di posisi point guard.
Supaya tidak terjadi gontok-gontokan di bawah.
Sehingga memang persoalan itu yang menjadi pertimbangan dari Dinas Pendidikan untuk diutamakan.
Di antaranya Imam Samudra, Amrozi, dan Mukhlas.
Artinya mungkin sebentar lagi.
Gue juga nanti belum bisa kasih info ke kalian.
Kalau Dewa kan sebenarnya bolanya juga nggak ada fansnya gitu.
Harusnya tim ini juga punya potensi.
Dan ini adalah bak penampungan.
Maka dibutuhkan juga awareness kita bersama begitu ya untuk bicara soal perkembangan remaja dan perundungan.
Tadi saya berharap bisa selesai sebelum Lebaran.
Artinya yang dijual juga apa yang jual di gerai-gerai itu juga yang memenuhi kebutuhan mereka.
Gue harap Agassi bisa kembali seperti dia bermain di Aspak.
Saya koreksi istilah-istilah di sisi.
Jadi ketika Pak Jokowi ini sudah di ujung masa jabatannya.
Maka semua informasi tentang A pasti ada di Mbak Stephanie.
Vanessa kan dribble masuk ke dalam.
Mbak Yohana, tiga mantan hakim MK.
Mengkoordinasikan penyiapan data penerima.
Ini tentang menjaga ikan asin tetap awet.
Presiden Joko Widodo pun turut membangun dinasti politik.
Juga ada Stefano Tonut yang bermain bagus bersama Italia kemarin.
Sempat dibahas mengenai pembubaran partai politik.
Jadi bisa dilakukan pemisahan itu.
Masuk ke mungkin tinggal sisa Anthony Bean sama Dam ya.
Sebenarnya sama bentukannya kayak gini tuh.
Sebetulnya sambal ini menggunakan bahan dasar yang sama.
Luar Indonesia ini, di luar negeri.
Gue melihat ada Paci Korisano sama Yogi Chan di.
Jadi gue harap sih teman-teman semua bisa nonton ya.
Tanpa adanya konflik kekerasan yang terjadi pada waktu itu.
Terima kasih atas kesempatan ini.
Kalau kita ngomongin Brandon Francis, kita tahu semua. Ini pemain yang pure scorer.
Bapak, ada kasaran atau rekomendasi dari BI?
Ini sudah ada di aplikasi Jaki Jakarta.
Tidak berlarut dan jadi warisan tak menyenangkan.
Kenapa harus ada home away?
Bagus ya. Yang gue lihat dari game ini sih Adi.
Yang itu akan bertaut pada tiga hal, yaitu keadilan, kepastian hukum, dan kemanfaatan.
Beberapa bulan yang lalu sempat sih orang yang terpapar virus COVID-19 ini naiknya drastis tinggi.
Ini dua matchup yang cukup menarik ya, Chen.
Tapi ya walaupun memang mereka ngejarnya juga cukup apa ya, cukup pastinya kesusahan.
Artinya tuh laju penularannya sudah tinggi sekali sehingga testingnya nggak bisa 1 per 1000.
Mungkin pertimbangannya Coach Gibi bukan lebih teknis tapi lebih ke mental sih kalau menurut gua ya.
Oke, Chan, mungkin ada yang
Selamat sore Nana, terima kasih atas undangannya. Apa kabar?
Emang bener-bener dulu tuh
Nah, padahal untuk pemuda Indonesia itu rata-rata gajinya itu cuma 2 juta, 1,5.
Yang dilakukan oleh Badan Pusat Statistik atau BPS.
Ya, memang kita perlu mengevaluasi kembali ya.
Revisi undang-undang pemilu ini menjadi prioritas gitu ya.
Supaya selalu aktual dan akurat dalam kapasitas sebagai wadah untuk komunitas diaspora Tionghoa Indonesia yang ada di Australia.
Gimana caranya Prawira Bandung untuk ngalahin Satria Muda. Apalagi ngelihat kemarin Laurentius Stephen Oi mainnya kayak gitu di game terakhir.
Jadi ada proses Jawaisasi begitu istilahnya pada tahun 90.
Karena parliament thresholdnya menggunakan pemilu 2019, pemilu sebelumnya kan.
Kan tentunya kita pasti agak dihebohkan dengan kedatangan Bram ya di awal-awal apa off season ini.
Tapi awalnya bisa dapat maksudnya kontak-kontakan sama Kak Ugi.
Apakah itu menjadi salah satu faktor?
Tapi baru mulai jadi.
Karena presiden itu presiden semua orang.
Dengan kita tahu ada sebenarnya cukup ada beberapa permasalahan begitu di Stasiun Manggarai.
Jadi bisa selalu kepake di Rans.
Mampu mengembangkan diri begitu.
Ya, ini akibat tidak sinkronisasinya antara program pendidikan di sekolah dengan di keluarga.
Jadi nggak bisa nemuin formnya aja gitu.
Kurang dari 20 jam,
Terus kemudian yang paling berbahaya adalah logam berat.
Anak Bali ya, pure anak Bali sekarang.
Ternyata di basketnya pun sama sama juga.
Lalu, apakah sampah puntung ini bukan lagi menjadi masalah?
Harusnya pemain muda juga bisa ngikutin gitu pemain asingnya.
Jadi kalau kita hitung dampak kerugian dari bencana akibat aktivitas legal dan ilegal.
Enggak, kalau di Sabang memang nolak semua.
Kadang-kadang 30 poin, 20 poin konsisten gitu. Nanti
Harusnya ada karena engagementnya tinggi kalau saya lihat.
Dan terus dukung basketball Indonesia.
Itu menjadi penting terutamanya bagi kaum lelaki, Bapak.
Iya, itu kan piala dunia di situ, bro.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
Jadwalnya mereka cukup padat di IBL.
Hal ini tercermin dari porsi investor institusi asing yang sebesar 47%, lebih tinggi dibandingkan dengan investor institusi domestik maupun investor retail.
Ratusan ribu orang telah menjadi korban dalam pertikaian yang terus terjadi antara Palestina.
Well soon juga untuk Cio Manuputty ya, lagi cedera nih. Gue belum nanya juga cedera apa.
Dan gue seneng banget juga ngeliat dia main gitu.
Kawasan wisata Desa Buwun Sejati ini merupakan desa wisata terbaik dari 50 desa yang ada di seluruh Indonesia.
Di musim depan itu bakal jadi kesempatan dia untuk membuktikan dirinya.
Jadi sistem di Jepang dia punya ada beberapa poin-poin yang kemudian menjadi poin gitu ya.
Abraham Wenas dan juga ada juga yang pemain mudanya tuh.
Dan juga Menteri Perdagangan, tapi bukan Menteri Sosial ya.
Terhadap sama bandnya itu gitu sih gue.
Bukan istilahnya bukan beras yang sortiran. Gitu.
Tahun 1986 itu untuk dibangun ulang sebenarnya gagasan yang pernah ditolak di awal abad ke-19 kan pernah juga diusulkan ya.
Kalau robot catur ini setahu aku base-nya tuh memang engine catur ya.
Karena apa itu devotionnya sama.
Dan itu mereka bisa manfaatkan dengan baik.
Melalui pemberdayaan UMKM sehingga Indonesia tidak lagi bergantung pada produk impor.
Gerakan yang menurut gue nggak penting dari
Nah, tujuan dari fakta itu sendiri adalah sebenarnya sebagai sarana untuk berkomunikasi.
Tentunya ini menginspirasi kita semua untuk terus melestarikan dan juga mempromosikan budaya Indonesia.
Memang kita akui waktu Lebaran kemarin mobility-nya itu tinggi sekali.
Tim tim dari Indonesia gitu. Maksudnya ada juara dari Mongolia, terus ada siapa lagi gue lupa lagi.
Cukup mendominasi, dia nembaknya bagus.
Karena beberapa turnover yang menurut gue agak kurang penting.
Efektivitas dari layanan akap tersebut.
Yaitu akademisi, swasta, masyarakat, dan lain-lainnya.
Jadi dia akan levelnya akan naik sendiri dengan data yang diterima.
Karena ini kali satu region. Daerah.
Di wilayah kepulauan atau di mana nggak ada itu yang sebenarnya sedimentasi.
Iya, saya sudah tiga kali jadi menteri.
Karena regenerasi kekerasan seperti di sekolah tadi itu telah berlangsung pada 9 generasi ya.
Karena ketika sumbernya yaitu das yang sakit tidak disembuhkan.
Terkait yang disampaikan oleh Pak Alex Marwata.
Tahu di beberapa minggu lalu mereka memperkenalkan pemain asing mereka yang baru dan juga penambahan asing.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
Supaya kita lebih sustain, lebih maju lagi.
Kalau ada masalah ya kita bahas sama-sama.
Waktu itu gue pernah ngeliat lu dari, itu KU berapa ya, Ca ya? KU 14.
Langsung di-cut gitu ya sejak awal.
Tyler Jones gitu. Dan gua rasa.
Kalau di fanbase-nya K-pop ini kita tuh berasa kayak lagi dukung tim sepak bola kesayangan loh. Misalnya kan.
Appreciate banget buat teman-teman pemain lokal.
Zaman dulu kalau kepala pencak silat dari pihak anak daro atau pengantin wanita menang dan pihak laki-laki kalah atau dari pihak marapulai kalah.
Yang mengikuti vaksinasi di SD Negeri Kleco 1 dan 2.
Sudah sampai terjadi patah tulang, misalnya setelah dioperasi, kita juga akan memberikan latihan yang untuk memperbaiki.
Gue harap ini game yang ketat harusnya.
Dia runner up dari Liga Mongolia.
Ya, saya sih loyal kepada panglima tertinggi saya, Presiden.
Tapi tetap dia deliver dengan baik gitu.
Itulah kenapa kalau di TPS misalnya ya, jarang menemukan puntung kan, karena puntung.
Dan ya lokalnya sih.
Siapa yang mau dipasang oleh Coach Ahang.
Karena bukit itu selalu berubah-ubah itu status atau posisinya.
Pengalaman baru buat teman-teman yang laki-laki ini, nanti suatu kali mereka bisa mengajak keluarganya.
Segi big man mereka sangat sangat lumayan dibutuhkan sih. Makanya ya so far Amir merupakan.
Pokoknya jauh dari kayak pencurian atau gimana gitu.
Yang menurut lu paling agresif dan paling oke nih.
Banyak yang jadi juga selain Fielders kan Victoria, terus ada IM juga.
Kalau lu mau dapet tempat ya lu fight.
Ataupun juga yang utama adalah terkait dengan pelayanan.
Ini apa tipis renyahnya itu.
Tetapi yang kontra menganggapnya gimmick.
Maka momen ini dapat menjadi sentimen positif yang menarik minat berinvestasi.
Nah, memang usaha penitipan kendaraan sepeda motor ini sudah ada sejak lama.
Jadi ketika Menteri PUPR menyatakan bahwa dalam analisisnya.
Untungnya ya PJ gak keteteran aja tuh.
Kalau orang hukum mengatakan.
Biasa. Ini juga mungkin untuk pertama kalinya kita take secara langsung setelah mungkin pertama.
Menangnya nggak meyakinkan karena pemain-pemain lokalnya nggak pada step up.
Dan Agassi juga bagus gitu dan ya gue harap Agassi bisa kembali seperti dia bermain di Aspak yang.
Tidak adanya pengkaderan dalam partai politik.
Jadi kayak ya udahlah, skip lah kalau gue.
Tidak terdistraksi ataupun sedang mengalami bias ilusi bisa membantu kita.
Usaha jasa titip alias jastip. Hal ini yang dilakukan oleh Steffi Stefani yang memulai
Lalu ada Hong Kong Eastern yang kita tahu semua.
Karena itu saya sangat dukung LHKPN untuk ditegakkan dan diberi sanksi manakala LHKPN itu tidak jujur.
Tadi Anda mengatakan bahwa persoalan anggaran menjadi kendala.
Prawira Family bisa dukung Persib gitu ya.
Jadi sayang aja gitu kalau bagi mereka.
Ya pasti ini loh ya, Hang Tuah kita real aja lah ya.
Pertama, standarisasi salary harus harus sama.
Kalau gue masuk kelas 11 itu sesuai jadwal gue, emang gue ada waktu kelas 11.
Dua gitu. Nah, sebenarnya sah-sah aja.
Kemudian juga personnel dan juga pastinya kita bicara mengenai pengemudi.
Nah, artinya bahwa kita belum bisa mengamputasi rantai kekerasan yang terjadi di dunia pendidikan ya.
Lah. Ya, kalau ke Kelapa Gading.
Rebound 10 poin ya? 11 poin, 12 rebound. Nah, itu kan. Itu centernya Pacific siapa sih? Yang lokalnya? Si itu ya, Doni Istanto ya? Yang gede 27. Enggak, itu kan udah gak dimainin kayak udah jarang. Kemarin main tapi gue lihat. Ada.
Itu aja sih dari notes dari gua.
Hai, sudah mau pulang, tapi deretan serabi yang lagi dimasak manggil-manggil.
Terus kalau misalnya di sisi guard ya kita.
Baik anggota maupun pembeli bisa membeli langsung beras, cabai, dan sayur-sayuran dari hasil panen anggotanya.
Dan ada yang satu juga persyaratan yang tidak kalah penting adalah dokumen perencanaan.
Kayaknya Julian masih cukup restricted menitnya gitu ya.
Menjalani pendidikan dan pelatihan sebagai calon pengibar bendera pusaka 2024.
Oke lah, ini oke untuk melengkapi squad Rans yang menurut gue sih udah cukup perfect ya.
Istilahnya kalau kayak Ko Deddy kan gak punya.
IHSG penutupan di tahun 2023 ditutup pada level 7.000.
Pasar Blauran pun menjajakan bermacam-macam keperluan rumah tangga.
Oke, mungkin kita bisa lanjut ke.
Terima kasih Bung Akmal sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
So kita tunggu aja ya di selepas jeda yang ya masih sebentar ini.
Berarti otomatis mereka tidak terkalahkan dengan 16 tim lainnya gitu.
Nah, tadi Vincent sempat ngomongin tentang.
Tapi gue ngelihat ada 5 pemain.
Memiliki makna yang tidak hanya menjadi guru atau pembimbing.
Perkembangan positif yang terjadi di negara kita.
Oleh karena itu harapannya adalah Gen Z sama milenial, kalian harus rajin untuk searching yang lainnya.
Front Masyarakat Peduli Lingkungan Gili Trawangan mengelola sampah di pulau ini sejak 19.
Dan ini semua menjadi ragam kuliner yang mantap untuk disantap.
Konsep pemasyarakatan yang fasilitas sangat minim gitu ya.
Ayo, yang mudik ke daerah Jawa Tengah dan sekitarnya, lihat menu di sini jadi kangen kampung halaman gak sih?
Tadinya 16 tim sekarang jadi 14 tim.
Tapi menyegarkan dan membuat cita rasa makanannya menjadi sedap.
Didaftarkan itu ada 12 pemain, 12 atau 14 pemain gitu yang bakal dibawa ke Ulaanbaatar. Nah, ini dari
Ya, dukanya kadang pas setelah gajian, Mbak. Setelah gajian itu udah harus bener-bener nata banget keuangan.
Sebenarnya kalau di basket tuh sebenarnya masalahnya di situ sih.
Kita bakalan membahas topik tentang basket.
Diakomodir bukan hanya menjadi anggota saja.
Terus dia yang basket duluan.
Gue masih tertarik melihat tim-tim.
Terus juga anak-anaknya itu punya ambisi yang besar.
Masalah program sport atletik itu ya.
Terus kebetulan ada seri IBL di Jakarta.
Gitami, apakah reservoir komunal ini sudah berfungsi dan bisa digunakan oleh warga?
Lalu. Kalau untuk Satya Wacana.
Tapi sejauh ini sih kalau ngomongin sekali lagi guard di Kesatria cukup solid sih.
Menurut Dr. Karyanti, untuk menangani sepsis pada anak,
Ya ada dari Sulawesi, Kalimantan datang ke sini minta diajari.
Jadi nanti akan ada perubahan SOP. Ya, saya sudah minta tadi SOP.
Beberapa pengemudi yang kami temui memang memiliki berbagai tujuan ke puncak, mulai dari untuk staycation hingga ke tempat wisata. Mau ke mana nih? Mau ke villa.
Maka efeknya adalah semua tindakan-tindakan itu akan mengikuti harga di kelas yang lebih atas.
Pak Jokowi ini kan PDIP kita tahu.
Yang pertama ya Acim gue pasti nulis.
Bagaimana teknologi itu bisa mempengaruhi hasil dari pemilu.
Mungkin teman-teman Abastalk juga ada pendapat.
Udah Abo highlight di awal, PJ itu pemain-pemain mudanya udah pada matang.
Dan memang Aldi, untuk jumlah yang sudah divaksin dosis ketiga pada hari Kamis kemarin sendiri yaitu sebanyak
Terutama ya kemauan untuk bisa menaikkan level mereka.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
Penghapusan batasan jumlah orang yang berkumpul.
Skala nasional yang sekarang menjadi atensi.
Kalau misalnya ditaruh di tempat yang sama atau jalur yang sama, selama ini ada gesekan atau hambatan.
Nah, sekarang saya bersama Imperial Officer.
Karena itulah generasi ini kerap disebut sebagai generasi yang overburden atau kelebihan beban.
Ini gue sama sekali nggak masih belum tahu tim Mongol tuh kayak gimana.
Karena kalau mau ngukur dari preseason kan beberapa kayak tim, kalau misalkan kalian lihat kan ada rekor-rekornya tuh di sekarang di IBL ya. Betul.
yaitu 3 jam perjalanan darat dan 1 jam perjalanan udara.
Pengennya sebenarnya pengen motoin ABL sih.
Sedikit menghambat ya.
Gak pernah nyobain olahraga lain.
Warung nasi khas Sunda ini memiliki lebih dari 60 masakan yang diolah setiap hari.
Agak kehilangan nyawa aja sih pas lagi di game terakhir lawan Pelita Jaya kalau gue lihat ya.
Gue dan Abu kembali lagi.
Keesokan harinya, Marapule dan anak Daro menggelar pesta pernikahan.
Dan juga nanti dari pertanian home yang dilaksanakan.
Pastinya ini sih ada beberapa hal yang Koko Heru lebih udah tahu duluan lah dari masing-masing pemain.
Domestik. Tujuan politik kandidat-kandidat juga akan menentukan kebijakan-kebijakan ekonomi di Indonesia.
Dan apakah langkah somasi yang masih dipertimbangkan oleh Partai Nasdem ini dapat kita artikan sebagai bentuk gertakan?
Ngedengerin si Bung JJ sama Coach Eman ngomong.
Daya semangat dari defense dari.
Bakalan sulit kalau misalkan kedua pemain asing dari Prawira nggak bisa catch up mereka berdua.
Kulineran kali ini saya awali dengan mie claypot atau mie yang disajikan dalam pot.
Sekali ini kita lihat bahwa PBB tampil lebih baik ya.
Tapi kerusakan sudah, bangunan sudah roboh dengan guncangan yang 6 sampai 7.
Maka untuk masa pendaftaran ini pembuatan akun, kemudian nanti akan ada langkah selanjutnya.
Apalagi ada Aldi Zatur.
Orang yang udah nggak terlalu Gen Z. Nah.
Khususnya mungkin di daerah-daerah yang
Tergantung pada tingkat kerumitannya.
Harusnya emang liburnya minggu depan lah ya berarti.
Untuk selanjutnya paling listrik-listrik doang bohlamnya yang pada mati.
Nggak ada prom ya.
Ngambil student loan dan kemudian lemplang.
Ini akan berat bagi mereka gitu.
Masih bingung juga tuh Dewa United untuk ngebendungnya gimana, soalnya kan pemain baru juga.
Saya kira kepala-kepala daerah yang lain juga tahu apa prioritas yang ada di daerahnya masing-masing.
Ya kalau dari sisi gue sih mungkin menarik aja ya sama kayak lu ya, menarik.
Tolak ukur juga bagi tim tim Indonesia gitu.
Tapi jangan salah, ada sisi lain di Gili Trawangan.
Jika menggunakan kendaraan dengan AC atau pendingin ruangan,
Karena memang membutuhkan kalian yang besar.
Pelatihnya bisa nguasain dia sih gua rasa. Pemain asingnya. Mm-mm. Iya, iya, iya. Setuju. Setuju gue dengan pendapat lo. Oke, gue rasa cukup ya buat episode.
Kebetulan ketika itu yang saya tahu ya gerakan yang untuk kebaya-kebaya ini baru gerakan perempuan berkebaya.
Sama masih aktif, namanya anak kalau era milenial kayak gini bisa main gadget.
Baik vaksin jadi maupun dalam bentuk bulk.
Jadi bagaimana anak-anak ini bisa tahu background dari makanan yang mereka makan.
Dan ini memang dari sisi psikologi sangat membantu sekali.
BPJ dengan ada Lobu.
Perlahan namun pasti mulai kebaca nih.
Masuk ke dalam kerjasama asuransinya, kemudian plafon kamarnya.
Jovinda tuh pemain volley dulunya kalo gak salah gue.
Lu sempat lihat juga kalau.
Govinda lebih jadi bro badannya. Iya.
Ya emang kebutuhan tim aja sih. Namanya juga tim sih saling membutuhkan gitu.
Oh ya, Bjorka kemampuannya nggak bagus ya.
Ini adalah perhatian penting yang akan diperiksa secara independen oleh Otoritas Komunikasi dan Media Australia.
Orang yang dianggap garis keras dalam tubuh Masyumi.
Ya sekarang NSA punya Mike Glover gitu.
Diinisiasi oleh Presiden Joe Biden pada Mei 2022 di Tokyo, Jepang.
Dia kan bisa lebih main di luar gitu buat nembak dan.
Dari situ saya coba bikinkan, saya gandeng satu penjahit dan akhirnya menang.
Pak Iman, adakah kebijakan pemerintah atau regulasi baru yang diantisipasi akan berdampak signifikan terhadap pergerakan IHSG pada tahun 2024 ini, Pak?
Ya kan? Segala bisa gitu kan.
Ya, yang pertama saya pikir kita harus lepas dulu dari apa ya perasaan gagal kemarin ya ketika dikalahkan Uzbekistan.
Kenapa Gibran itu mendapatkan sorot terbanyak gitu dari netizen gitu.
Jadi bisa dilihat memang banyak sekali yang turun di stasiun Cawang dan ini terjadi setiap hari.
Suwarjaya. Terima kasih atas partisipasinya. Sampai jumpa di lain kesempatan dan selamat sore.
Ya, kita diskusikan dulu dengan Pak Soeharto pada waktu masih jadi ketua P3.
Bench dari Dewa United dan juga supporter.
Tapi ya gue ngeliat lokalnya pun juga masih bisa ngikutin sih.
Seri satu, seri 2, seri 3, seri 4.
Karena kami melihat beberapa hal yang sangat penting.
Iya, Anda juga mengatakan tadi literasi terkait dengan teknologi perbankan.

Dan satu lagi semoga tidak ada yang cedera.
Mengawali debutnya di politik dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Jadi tidak perlu terlalu mewah sesuai SPM.
Secara pribadi dia bisa dikenakan sanksi ancaman pidana 1 tahun dan denda 100 juta.
Yang standar AC itu kapasitas ada 20 kamar, Bapak.
Rombongan SMK ini sama sekali tidak berharap acara perpisahan yang menjadi tema acara awal.
Bisa kembali Anda ulangi kondisi yang tadi Anda lihat.
Perilaku terhadap gempanya itu kan juga kita melihat dari apakah massa ya atau berat.
Atau enggak bilangnya tempat angkot ngetem gitu ya.
Cuman ya sayangnya Daudnya nggak bisa melawan aja.
Baik, Uda Ferry, tadi juga pernyataan dari Ahmad Syahroni mengatakan bahwa KPK terkesan terlalu tendensius dalam kasus ini.
Yang sudah berusia hampir satu abad.
Aman lah. Kecuali kalau di sana jam 8 malam, nah di sini jam 1 subuh.
Gitu ya setelah Satria Muda dengan hadirnya.
Today we'll be announcing increased support for primary producers, for small business and non-government organisations, for the nine local government areas in
Di Kementerian Kesehatan dari awal kita selalu konsisten mengatasi pandemi.
Selalu melakukan evaluasi terkait operasi ini setiap hari.
Jadi kalau yang satunya main bagus, satunya ikutan bagus gitu.
Rentangnya kurang lebih untuk anak SD di sekitar 4.000 yen per bulan atau sekitar
Tapi Prawira dan PJ punya itu semua.
Artinya ya lihat lihat dulu bagaimana itu.
Terima kasih sekali Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Yasona Lauli atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Paguyuban Semenda Melayu dan Sekretariat Nasional Keris Indonesia Provinsi Sumatera Utara.
Dari segi nembaknya jadinya nggak terlalu.
Seperti Ernest Prakasa, Becky Tumewu, hingga mantan artis cilik Amel Carla.
Bahkan mencapai 200 titik kerusakan hutan yang dipantau dilakukan sejak tahun lalu.
Mendapatkan adaptasi yang lama ya.
Mengajarkan kita jangan sesekali kita berbicara dengan orang asing yang tidak dikenal.
Dari kebijakan, sehingga kalau misalnya ada persoalan seperti ini, ada persoalan berkas yang tidak terbaca.
Ketika terjadi pelanggaran etika, jangan bersembunyi di balik keputusan hukum.
Tidak semuanya bisa kami undang.
Inilah beberapa cara mencegah menurut kami.
Tapi karena partainya tidak lolos PT.
Dan so far sih lokalnya masih cukup membantu ya.
Itu akan menurunkan produktivitas.
Sekarang teman-teman di Amerika.
Cuman ketika gue melihat di game ketika melawan West Bandits.
Anak udah capek puasa, udah panas.
Tadi lu bilang ya, turnover yang membunuh Prawira ya saat kita tadi udah unggul 1 poin.
Ya, memang saya pikir tadi masyarakat semua kalau ditanyai bersedia.
Baik, terima kasih Ketua Asosiasi Perencana Keuangan IARFC Indonesia, Aidil Akbar Majid.
Pemain-pemainnya secara role udah jelas.
Kalau memang Hang Tuah bisa konsisten lagi.
Di Jalan Gajah Mada depan pasar ini sendiri ada restoran legendaris khas pecinan.
Ya, kalau dari gua 14 tim ini sebenarnya.
Kayak nyorot beberapa penonton.
Menurut dokter spesialis anak Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Nah itu karena itu waktu mencapai di usia 20 tahun yang tadi.
Ini memang lagi rame nih kasus pembobolan mobile banking ya.
Salah satu tips ketika suasana gerbong sedang ramai adalah dengan menyimpan tas di bagian depan.
Cuman gak tau ya, mungkin ada yang cedera nanti atau apa.
Poinnya belum terlalu banyak juga untuk masalah kontribusi ya. Tapi dengan hadirnya si Brandy.
Untuk mencari pelaku kejahatan.
Oke, di pertemuan pertama mereka cuma kalah 2 poin.
Tidak hanya pembeli dari warga lokal, namun juga untuk menampung pembeli dari mancanegara.
Karena gue ngeliat di beberapa scrimmage.
Keramik yang sudah dibentuk kemudian dipahat setelah didiamkan selama 2 hari.
Namun beberapa melepas ketika berswafoto ataupun saat makan. Karena tadi mau foto.
Mau thrifting, mau brand lokal, terserah. Betul. Betul.
Simak informasi selengkapnya usai jeda.
Nah, apakah kemudian ini betul-betul bisa dibuktikan oleh KPK?
Kayak aku tuh kayak kalau habis dari SMA kayak gini lanjut gimana, terus mau ngapain itu ke depannya. Ya, ya, ya. Hmm.
Nggak pakai kubah, ini bentuknya seperti orang sujud.

Dan juga target dari LRT Jabodebek ini sendiri.
PBB yang diterapkan latihan itu nggak bisa tanpa modal pamong memberikan hati yang ikhlas.
Lalu bagaimana Pak 2023 IHSG bisa resilient, bisa bertahan di tengah gempuran faktor eksternal, Pak?
Dia apa ngemban ban kapten, terus kedua menit playnya juga di atas.
Jadi kayaknya saya nggak pernah tuh ngeliat yang kayak gitu.
Selanjutnya kita melihat nih, ini menjadi sangat ironis.
Gue harapnya tahun ini dia lebih wise lagi, bisa belajar lebih banyak dari Gregorio Wibowo.
Buat kedalaman squad sih gue rasa memang dua-duanya memang ada sedikit ini ya, sedikit problem lah di sana.
Terus dicampur sama gula atau dijadiin karamel.
Gue gak ngerti kenapa, tapi gue yakin coach Cacing tuh udah ngeliat ini pemain tuh memang dari dulu nih udah komplit gitu.
Ketika misalnya anak ada yang pergi ke TK.
Tapi tak demikian dengan Pasar Baru.
Soalnya dia ke depan bakal ada ini dua pertandingan.
Pengamat media sosial sekaligus founder Drone Emprit dan Media Kernels Indonesia Ismail Fahmi.
Kalau jenengan ini diterima dengan tabah sabar, disikapi dengan ibadah, tobat.
Nah, itu yang kita bilang kalau di berangkat kan memang first mile ya.
Melihat ya tadi kan Bali udah sempat kita bahas ya.
Tapi masalah tenaga kesehatannya.
Tapi orang lain akibat virus yang tidak sadar.
Juga sangat mampu menyulitkan defense dari Satria Muda.
Kalau di sana kan per jam.
Tetapi adalah kami akan merevitalisasi dan mengupgrade dan membangun blok-blok yang lebih representatif.
Mereka cukup harus tergantung.
Yang ditemukan oleh Perhutani itu sendiri gitu kan gitu.
Jadi itu salah satu faktor yang menurut gue Kanada bisa bisa melangkah jauh sih sampai semifinal.
Jadi yang pertama adalah bahwa ternyata Gibran itu dia dianggap sama netizen menguasai tema ekonomi.
Hampir setiap rumah warga kini terparkir mobil keluaran terbaru yang dibeli dari uang pembayaran pembebasan lahan kilang minyak Pertamina.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Karena itulah penting sekali kita menjunjung tinggi etika.
Lu kenapa jadi mengkritisi apa yang
Saya ke terminal apa ya di Banda Aceh itu penumpangnya banyak.
Jadi banyaknya bermunculan perumahan-perumahan yang sangat padat sekali.
Tapi ketika sekarang pemerintah sudah mengklaim nih Mas, sudah bisa mengidentifikasi data dari hacker Bjorka ini.
Tujuannya melestarikan budaya pesisir Sibolga agar generasi muda tak lupa dengan adat istiadat.
Silahkan yang mau bergabung ke PBB.
Gitu. Tapi ini tetap.
Sih sebenarnya di pemain asingnya.
Walaupun banyak juga tenaga kesehatan yang bilang ke saya, mereka merasa beruntung sudah divaksin 2 kali.
Kala itu, pasar ini menjadi pusat penjualan periuk dan gerabah lain dari desa Binoh Denpasar.
Satu lagi korban yang dievakuasi.
Karya siswa jurusan Teknik Komputer Jaringan SMK Tamtama di Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Tahun ini, seluruh pusdiklat digelar.
Iya, dalam lorong-lorong itu memang.
Nah, di situ momentumnya berbalik justru ke Dewa United ya di game ketiga.
Dibilang pemain import bagus agak kurang ya dia ya.
Walaupun pengaruh nyatanya akan sangat bergantung.
yang didirikan tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh sembilan
Bagi para orang tua, jangan menganggap sepele bila anak Anda mulai mengalami gejala seperti penurunan nafsu makan.
Apakah istilah-istilah yang rumit yang ditanyakan itu betul atau tidak gitu.
Kereta api Jakarta Bogor gitu ya.
Karena gap usianya jauh kan gitu.
Mengangkut sampah dari tong sampah ya ke bak sampah.
Ya untuk menggantikan 100% porsinya Zaza Vezenkov di Olympiakos sih menurut gue sih nggak mungkin ya.
Target pertumbuhan 6-7% itu memang tidak mudah.
Lalu yang kedua ada Rizky Adidava.
Kalau untuk kesiapan sendiri, sebenarnya bisa dibilang bahwa pemerintah Korea Selatan.
Banyak yang jenuh gitu kan.
Dan satu lapas minimum tertutup di Nirbaya.
Kan tipe-tipenya tipe-tipe yang tengil gitu ya Cen ya.
Yang dulu kita naik bis akap yang bagus-bagus itu malam hari.
Cuman pas di Elang Cup sih dia emang kurang nonjol sih.
Udah lantai yang keduanya untuk perkantoran mereka ya bisa-bisa saja.
Semoga Lebaran tahun ini jadi berkah buat kalian semua.
Dia menikmati Menjadi akun.
Bahkan saat membeli mobil, warga ternyata belum bisa mengemudikannya.
Ketemu di episode kedua Yes. 2 hari atau 3 hari lagi.
Ya, kalau kita melihat ekspektasi dari investor asing khususnya.
Jadi kami juga sebagai atlet itu latihannya dengan engine catur.
Akhirnya ya untuk pemilu 2024 ini.
Yang ini mau saya makan langsung, masih panas pemirsa.
Di daerah itu PAD APBD tertinggi itu paling sekitar 10 triliun nggak sampai kok.
Yang timbul di benak saya sambil mendengarkan penjelasan Buket itu.
Nah, yang kedua catatan saya adalah juga seharusnya untuk pinjaman online itu juga bisa menggunakan SLIK gitu.
Gili Pandan tak jauh berbeda.
Bahwa belajar adab memang lebih penting dilakukan terlebih dulu daripada belajar ilmu.
Bukti-bukti yang sebenarnya sedimentasi itu di mana saja.
Dengan makroekonomi yang baik, kinerja ekonomi dalam negeri, inflasi terjaga, kurs juga, kemudian juga bagaimana pemerintah bisa mengatasi inflasi.
Itu memang agak kurang begitu pas ya.
Ataupun dibuang di mana pun dia berada.
Kalau Vira kan mainnya 4-5.
Ya, dan mereka eksekusi juga dengan bagus gitu ya.
Yang pada akhirnya ketika mereka mau melamar kerja dan dicek BI checkingnya, mereka sudah jelek tuh.
Dia bisa dibilang di IBL salah satu shooter terbaik sih sekarang.
Paspor, ada KTP dan sebagainya.
Kita pindah mungkin ya ke next team di.
Kalau di sistem perdagangan alternatif atau over the counter,
Menjadi Rp12.000 per kilogram.
Lokal Indonesia ada 4 dampak. Yang pertama adalah tadi saya sebutkan adalah dampak harga minyak. Kemudian
Anda ke money changer, Anda beli US dollar dan Anda simpan.
Bukan angin duduk. Nggak ada oksigen, Pak.
Karena yang harus jadi apa namanya, yang harus jadi yang menguatkan mereka tuh chemistry itu sih.
Kalau ngelihat statistiknya dalam 3 pertandingan kemarin di grup B itu memang secara angka sih nggak berbohong ya.
PJ udah lolos ke babak berikutnya. Hong Kong Eastern udah tersingkir.
Dari gerbang utama, bangunan kastil berwarna-warni itu memang sangat menarik perhatian.
Terus sama apa tuh banyak banget Le Minerale dan lain-lain.
Sebagian besar membayar kurang lebih di 4.000 yen.
Sempat ketemuan sama Pak Jokowi bahas soal amandemen itu ya.
Kalau di Bandung tuh lu punya satu tim doang yang lu dukung.
Cuma memang mungkin secara mentality nih agak sedikit berbeda walaupun memang secara umur Papen lebih dewasa.
Tradisi ini menjadi warna tersendiri di kota Sibolga dengan segala pesonanya.
Di antaranya pisang coklat, pisang coklat keju, atau pisang coklat keju susu.
Dari yang satu titik biasanya 100 orang, ini kita tambah menjadi 200 orang.
Sementara di kawasan hutan, pengunjung disuguhkan berbagai rumah hias yang unik.
Karena memang masalah literasi digital ini menjadi masalah yang sangat penting dan pokok di negara kita terkait dengan digitalisasi ya.
Nyaman kayaknya lebih Acim sama Safar.
Jadi menarik untuk dilihat setelah ada masuknya si Kemba Walker ke AS Monaco. Tapi di sisi lain juga.
Kalau kabar terakhir memang mereka belum menyebutkan.
langsung di game cukup berbeda gitu cara mereka apa ya cara mereka mengeksekusi cara mereka berumahin
Suara Anda kurang terdengar jelas.
Melalui berbagai program di kementerian dan lembaga dan pemerintah daerah.
Ada sejumlah tahapan dalam proses pembuatannya. Dimulai dari proses ngaluluh atau persiapan bahan baku tanah liat.
Yang laki-laki semua pakai putih-putih, celana panjang, termasuk Freddy Budiman saya kasih juga.
Menjalankan ketaatan-ketaatan kepada Allah Swt.
Kita lihat kalau kita lihat di sini ya, salah satu kasus yang sering terjadi adalah remblong.
Namun seperti yang kami sampaikan tadi di awal bahwa sekalipun tadi ada gugatan ataupun sampai dengan nanti keputusan KPU ini keluar.
Apa tadi menit bermainnya si Sergio Lul sama Rudy Fernandez.
Apakah kalau kita berbicara misalkan masalah
Memberhentikan si Julius Bowie ini karena.
Jadi nggak usah pakai tabung, nggak usah pusing ngangkut.
Sumpah. Dia umur segini udah tahu loh.
Cuma si David Samuels tuh di mana sering ini loh.
Nah, ketika dia sekarang masuk ke BPJ yang notabene-nya banyak pemain-pemain muda gitu.
Banyak banyak peran peran yang menurut gue cukup nyaru gitu.
Selain tiga nama itu yang menurut gue paling bagus ya, top draft gitu.
Pasti kamu nyangka ini makanan kayak khas dari negara mana, tapi ternyata jangan salah loh, ini tuh khas dari Jambi.
Gue nggak ada pikiran bahwa kita bakal cuma kalah sekali.
Oh, berarti yang tadi minta duluan ditunda dia, masuk daftar yang ditunda.
Di Euroleague tahun ini.
Apa efek yang terjadi ketika memang angka ini terus dinaikkan?
Tapi sayang, belum banyak yang menggunakan batako berbahan pasir kaca ini di pulau ini untuk bahan bangunan.
Mladia Rahma, Denny Irvan, Jakarta.
Ada Muklis satu tuh pemain rookie nya tuh pemain Undip gue tau.
Yang identik akhirnya kembali dan identik dengan komuter.
Kayaknya harus dipisah-pisah ya.
Tapi apa Pak Joko yang ditangkap mungkin dari MTI?
Jika berbelanja menjelang hari Lebaran. Insya Allah buat Lebaran rencananya. Buat Lebaran. Ini kan masih 3 minggu lagi.
Adaptasinya jadi sama-sama nol lagi gitu.
Bisa ada peningkatan permainan dari mereka sih. Itu sih kalau dari gue.
Eskalasi tensi geopolitik di Gaza, fenomena perubahan iklim ekstrim, krisis perbankan AS di awal tahun 2023, dan lain sebagainya.
Akademinya saya harus jam berapa gitu.
Pasti kan pelatih gue mikir panik dong.
Menjadi 5,95 miliar.
Gue mikirnya kalau gue masuk kelas 11, tahun pertama gue jarang main.
Brandon Francis yang menurut gue.
Kok Jason ini menurut gue komplit gitu.
Cuman kalau misalnya kasus untuk melawan Prawira.
Juga bisa dengan terapi latihan dan terapi modalitas.
Oke, jadi harusnya menjaga stok kebutuhan pangan.
Supaya nanti ketika di season yang sebenarnya, season.
Kalau main asing tuh sebenarnya harus di atas sedikit.
Butuh semacam boosting sedikit sih buat dari pemain-pemain lokal dan asingnya.
Di setiap game gitu. Dan.
Oke, ini ada berapa kamar ini Mas yang fasilitas AC ini?
Selebihnya kacamata H&M. Kacamata lu keren juga, Pak. Ini yang kacamata yang dipakai di ini ya? Iya. Foto.
Perut sudah terisi, tapi mata belum melek 100%.
Itu Tory Burch 2,5an lah. Sepatu hampir 3. Iya. Ada yang cuman kayak ih lucu itu ada, aku mau.
Salah satunya ada beberapa terminal yang kita manfaatkan sebagai layanan mall pelayanan publik gitu.
Dan nextnya mungkin nanti ini pemain-pemain yang main di Liga Mahasiswa tahun ini, musim depan bisa ikutan draft rookie combine.
Jadi kita lihat di game pertama gimana.
Hasilnya jarang tuh yang akan bagus. Iya, Mbak Prita, kalau tadi berita yang saya bacakan rata-rata berawal dari hobi ya Mbak ya.
To travel. I couldn't imagine a city person being happy to travel somewhere.
Kira-kira siapa yang pas nih bisa mendampingi tipe orang-orang seperti itu. Gitu.
Improve-nya juga menurut gue gak akan terlalu banyak ya.
Terus untuk lama-lama semua atlet bakal seperti itu.
Tapi memang ya stasiun Gambir ini dan juga pelayanan penumpang pastinya untuk kategori kereta api jarak jauh seakan menjadi dua hal yang tidak terpisahkan.
Nah, itu kenapa? Itu poin positifnya.
Mereka harus bisa close the game dan ya itu tadi.
Tivan tuh gak dapet menit sama sekali kemarin.
Dan ya terlihat ya maksudnya di pertandingan ini pun, di pertandingan ketiga ini pun lawan Matrix.
Ini hal yang juga menjadi salah satu poin menarik kalau kita bicara mengenai sektor pariwisata.
Kalau daging dipakai untuk isinya.
Sebenarnya berapa kali sih batas pergantian untuk si pemain asing itu?
Dia mendukung kegiatan ini sehingga dia rela untuk mengeluarkan nasi, lauk pauk, ikan segala macam dan bentuk-bentuk dari hasil bumi.
Saya masih fisik kuat, mental kuat, sehat.
Banyak kekhawatiran bahwa Moderna ini nanti akan disalahgunakan.
Nah, trading forex itu bagus dilakukan apabila memang terjadi volatility yang cukup besar pada mata uang US dollar.
Semuanya udah aku cobain nih, mulai dari makanan berat asli dalam negeri sampai menu-menu snack kiriman dari luar negeri.
Pak Ardi, kalau kita bicara mengenai kasus yang tadi saya bacakan.
Nanti kita lihat sekarang jam 7 lewat 24, yuk berangkat.
Setuju apa nggak setuju?
Dari tingkat TK menuju jenjang sekolah dasar.
Apa ya? Ini kan bisa dipakai pakai genset.
Baik, nanti buat fasilitasnya nanti langsung ke Mas Azra aja biar dia langsung dijelasin aja nanti Pak ya.
Rute Bogor hingga Jakarta. Dan kita akan melihat apakah masyarakat atau pengguna jasa ini tertib dalam mematuhi segala.
Seorang mantan detektif mengkritik kepolisian New South Wales.
Bahwa mereka memperkirakan sekitar 115 ribu orang pelancong.
Ya, kalau keluarga modern saya melihat bahwa anak dalam keluarga modern anak subkontrak ya.
Even Tivan tuh gak dapet menit sama sekali kemarin.
Terutama di Melbourne dan kemungkinan juga untuk Australia.
Itu juga jadi salah satu alasan.
Ya, ya, ya, ya. Gue mungkin sebelum lanjut ke Dewa lawan Prawira.
Lu gak dapet menit ya lu.
Secara pengalaman gak sebanyak Bima.
Kalau di Melayu itu lebih cenderung kepada simbol status.
Dan sekarang ini ada uji coba.
Quintin Dove nih harus kita tempel nih dua orang kek.
Cuma adik kelas Dion tuh adik kelas kita.
Kok tapi perut belum aman nih.
Jika dikonsumsi sesuai dengan porsinya.
Itu diambil CCTV-nya, itu nggak ada rekaman, nggak ada bukti rekaman.
Kemudian kalau bisa sisihkan 30% untuk saving.
Kalau yang di sini kita alirkan ke irigasi Pantura.
Gili Trawangan adalah salah satu pulau di wilayah Kabupaten Lombok Utara.
Kepentingan pribadi, tapi terdesak harus memenuhi kebutuhan keluarga besar. Kondisi ini dikenal dengan
Maksudnya levelnya pasti segitu juga tuh. Iya.
Dulu tahun beberapa tahun, 2 tahun yang lalu ya.
Juga menurut gue bagi pemain-pemain yang nanti kita akan sebutin di musim depan. Mungkin.
Nanti kalau kamu belajar hukum, kamu ngerti politik.
Oh, berarti kebanyakan yang dari luar emang pulangnya Maret ya, Cen ya? Kita tanya-tanya ya. Iya.
Yang pertama gue punya Agassi Gontara.
Iya, dan apalagi tambah rookie-nya tuh empatnya juga.
Agar kebijakan-kebijakan pemerintah menjadi efisien, menjadi efektif.
Karena kita penting untuk melakukan ini. Jangan kemudian presiden itu adalah seseorang yang.
Jadi seharusnya tentara Angkatan Laut menolak mereka di laut ya?
Dan ya sekali lagi shout out untuk Coach Ahang bisa memanfaatkan seorang Justin Brownlee ini.
Marapule mengenakan penutup kepala.
Dia kan punya size dan punya atletisme.
Ternyata partai politiknya tidak kunjung sederhana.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
Seperti memberikan pakan dengan baik, menyediakan tempat yang bersih.
Apakah kendaraan tersebut sudah diperiksa dari remnya,
Di Pasar Bauran. Pokoknya kalau sama Cak Gancar,
West Bandit tuh Simon Swin aja sebenarnya bukan point guard kan.
Karena lu punya facilitator yang sangat bagus di tim.
Dan yang terakhir, waspadalah jangan sampai tergiur pada investasi bodong.
Kita masih optimis bahwa untuk Desember ini juga IHSG akan kembali membukukan.
Makin luas kawasannya, Pak.
Satu sesi di mana dia.
Menjadi kartu kunci juga menurut gue.
Rendang. Ini tuh, duh, sutilnya jadi kotor nih, keras tuh lihat nih, susah buat dibersihin kan.
Yang ada itu justru di Undang Undang Nomor 22 Tahun 2010.
Pemain yang kalian harus apa ya?
Kenapa baru mendekati pilpres begitu dimasukkan gugatan itu?
Tapi ya kalau misalnya Pasifik ya gue lihat juga salah satunya yang menjadi apa ya kendala di mereka adalah perubahan pemain asing ya. Total berarti kan mereka udah dua kali ganti pemain.
Oke, kalau kita lihat dari tayangan tadi,
Trading mata uang atau forex memang menjadi salah satu instrumen investasi.
di yang lain misalkan rp tiga puluh di sini masih harga rp tujuh belas gitu
Karena data yang disuguhkan BPS dengan inflasi 3%, 3,5% tidak mencerminkan realisasi yang ada di masyarakat.
Kita namanya tuh ada CIF playoff.
Diantisipasi Satria Muda sih. Ya.
Kontender utama untuk menjadi juara tahun depan.
Untungnya dia bisa step up sih.
Anaknya, Beni Yosawirya bercerita, pada saat ayahnya terpapar kondisinya stabil.
Dengan komposisi pemain mereka yang mereka punya.
Dua kali tanding doang loh.
Gitu-gitu sih. Terus juga asingnya juga bagus. Jadi ya ini lawan yang cukup sepadan juga buat nanti Prawira.
Harapannya memang hanya di asingnya aja nih dua ini.
Karena fitur-fitur lupa password itu memang harus ada semacam verifikasi berlapis.
Ya semoga semoga pemain yang lainnya seperti Carl Patrick sama Gede Eli itu bisa bisa juga step up lah ya di. Ya, ya.
Jadi itu yang menyebabkan kadang-kadang dia tidak dapat informasi terkait sama B sama C.
Mbak Prita, kalau ngomongin penting nggaknya mungkin semua penonton merasa penting ya.
Seperti makan pelecing kangkung dan ayam taliwang Lombok.
Dan ternyata ya di game ketiga itu.
Berwisata di kawasan seperti ini kita bisa menghirup udara yang segar.
Dan justru pada sisi prosesnya menimbulkan kompleksitas tadi gitu ya. Yang
Kemudian orang tua dan guru dipertemukan.
Pengennya Hang Tuah ngambilnya di game 1 sih.
Mengajak semua kawan-kawan.
Dia mesti ada, kalau C itu kan kabupaten kota, kalau B itu kan provinsi.
Dan gue sangat mengapresiasi.
Sama Vanessa juga. Nah itu.
Di Kecamatan Mojowarno.
Banget buat ngomong kalau thrifting ini bawa penyakit.
Proses pembentukan ini merupakan proses paling sulit karena membutuhkan keahlian khusus untuk membuat bentuk yang indah tanpa celah.
Di mana dia kebetulan terkena, di mana si pelaku itu pergi ke gerai seluler ya.
Gue memilih nama Dava dari Borneo.
Jadi tugas perempuan suku Sasak ini yang memasak, yang menyiapkan makanan, dan dia membawa makanan juga.
Kembangkan proses bisnisnya dengan menggunakan digital tadi.
Pemain-pemain yang bisa tugasnya rebound.
Oke, kita jadi belajar banyak sekarang soal sejarah ya, apalagi soal Stasiun Gambir.
Itu gue tau cuma nebeng doang gitu.
Yesaya Saudale 10 poin, dan Aldi Izaturrahman dengan 11 poin.
Itu sebenarnya dulu terjadi pada Perdana Menteri kita tahun 1950.
Oh iya, itu. Bisa dikasih pendapat kalian. Iya.
Tapi selama sejauh ini di apa namanya?
Bersama tim tim besar juga masih belum mendapatkan cincin.
Padahal itu kan juga memiliki potensi yang
Satu sak semen ini bisa menghasilkan sekitar 100 batako.
KJ McDaniel dan juga Thomas Robinson. Jadi mereka memanfaatkan 5 slot asingnya, di mana satu lagi
Ya sesuai apa yang diperintahin sama pelatih Perbanas.
Biasanya tuh taste-nya ada asam-asamnya gitu.
Tapi pergantian itu belum termasuk batas.
Tetapi saya pikir sih, saya jadi ya, tapi ini jangan dijadikan apa namanya panduan atau acuan.
Ratusan warga tumpah ruah memadati sepanjang Jalan Sudirman Tamrin.
Iya, terima kasih atas kesempatannya pagi ini ya.
Hebat, petugas tidak sanggup lagi untuk membuka karena juga akan membahayakan keselamatannya.
Selain agar tidak ribet, tentu saja ini untuk kenyamanan Anda dan penumpang lainnya.
Tahun kala beraksi bak Spider-Man.
Kalau tadi kita dengar di Kroasia dilonggarkan, tapi di Estonia diketatkan.
Faktor psikologis apa sih yang sebenarnya membuat fenomena berebut tiket konser ini makin meningkat gitu?
Berbagai cara dilakukan oleh manajemen untuk meningkatkan penjualan.
Berapa kali berhasil ngocok kan.
Atau siapa pun bisa menaturalisasi.
Kondisi global di 2024 juga diprediksikan lebih lambat.
Artinya ketika banyak memberikan pemahaman.
Ya setuju. Ada berapa tuh? Ada berapa tuh yang nawarin itu?
Betul, betul. Sekalian kita ngikutin seasonnya IBL yang baru mulai lagi nih di kemarin ya di the draft. Betul, betul.
IBL ke depannya ada rencana untuk bikin.
Tapi kalau thrifting Mas Giswa ini menerapkan ke semua hal nggak sih?
Melalui kegiatan PKBM berkuota.
Itu kan seperti api dalam sekam.
Oke, bisa ditiru begitu ya.
Dan secara mentality mungkin gak sebagus pemain-pemain yang tadi gue sebutin gitu.
Untuk menyederhanakan fraksi di DPR. Bahkan Ketua DPP Partai Nasdem Sugeng Suparwoto ini mengatakan bahwa
Dan jika kita mau membentuk karakter pribadi, maka kita akan merubah karakter bangsa. Dan pemerintah sudah memberikan fasilitas yang ada, jadi tunggu apa?
Dapat dibedakan dengan keris dari Jawa.
Dunia tahu bahwa itu milik kita, udah dikenal oleh dunia, udah terdaftar di UNESCO.
Jadi pemain something di IBL.
Kenapa? Di mana modal ini?
Maka tugas orang tua segera menyempurnakannya.
Kalau dia smp tinggi dia main center.
Tapi kayak lama-lama dia pindah sendiri gitu. Oh. Udah. Iya, iya.
Bjorka itu pasti menggunakan VPN kalau mau deteksi lokasi kita nggak bisa gitu.
Terdaftar atau tidaknya ini juga penting diketahui.
Ini yang mendapat terdampak banjir tersebut.
Kepala ikan dan kepala ayam adalah sajian yang sudah umum dan mulai banyak restoran atau tempat makan yang menyajikannya.
Jadi saya memang lahir di keluarga seniman ya.
Di platform ataupun situs supaya kita bisa mengetahui dan juga memverifikasi nilai skor SLIK ini sendiri?
PBB sesaat itu menunjukkan bahwa konsolidasi internal partai itu berjalan dengan baik.
Dan untuk itu terdapat tips untuk mengatasi merasa sering kehilangan barang.
Kalau kita memilih plafon kamar yang lebih tinggi dibandingkan dengan
Menurut gue pas waktu itu.
Terus beberapa pemain lokal.
Dari busnya aja itu udah yang namanya tuh bersih banget.
Mereka punya deadly pick and roll sih, si antara Abraham, Jared Shaw.
Up aja. Backup. Iya. Sekarang basket cuma.
Yang dikenal sebagai kumpulan pecinta karakter antagonis atau Dark Force.
Eh sorry, milih Armando yang masuk roster.
Apalagi mereka punya dua point guard penting ya.
Oke. Lu seumuran dong berarti ya? 2000 ya?
Karena belakangan muncul kampanye Kebaya Goes to UNESCO yang menyerukan dukungan untuk menjadikan kebaya sebagai warisan budaya tak benda versi UNESCO.
Orang yang foto sama Joni peluk-pelukan.
Di game mereka di playoff tuh mereka sama sekali nggak menurunkan kualitas mereka.
Ketua Komnas KIPI Hindar Irawan Satari menjelaskan.
Oh enggak, gue kira lu ngikutin.
Apakah nanti ada juga nih slot naturalisasi?
Menurut penuturan cucu Niti Gurnito, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 yang saat ini bertahta
Punya tipe main yang hampir sama gitu.
Mulai dari Australia, Selandia Baru, Fiji, India, Jepang, Korea Selatan,
Tapi maksudnya untuk memenangkan pertandingan tuh PJ nggak perlu Anthony Bean.
Nah, ini kita pengen ngomongin tentang pilihan SMA lo nih.
Dan untungnya nih ya di kuarter 3 dan 4 itu West Ham bisa menemukan kembali lagi.
Melawan Rans itu kan.
Lu tahun depan lu masih nanggung.
Kami akan kembali lagi setelah yang satu ini.
Selain perpindahan pemain yang masuk, ada juga yang keluar ya.
Ya udah, sekian dulu episode ketiga ini. Semoga kita bisa tag nanti di jeda match week pertama dan match week kedua ya. Bisa ya?
Ternyata juga ada komunitas pecinta karakter protagonis Star Wars.
Tentu banyak yang berdatangan.
Menurut gue sih ya ini juga lah apa menjawab kebutuhannya dari coach.
Apalagi melihat juga Dior yang usianya juga sudah semakin tua.
Apa substansi perintah yang dipertimbangkan oleh hakim dalam konteks fakta material ya.
Untuk bisa menggambarkan apa yang terjadi sebetulnya di lapangan, Pak.
Pemilu sebelumnya, ini memang ada reaksi cepat itu memang akan bereaksi ataupun meresponnya akan cukup sementara ya.
Tadi gue juga setuju Borneo sebenarnya lagi bagus-bagusnya. Ada.
Seperti yang diatur oleh undang-undang ya.
Prawira Bandung lawan S1 Muda gitu.
Keberadaannya mengancam kehidupan terumbu karang.
Kalau dibiarin kira-kira bahaya nggak sih? Ada dampaknya nggak sih kayak gini?
Kita bergeser ke timan nih enaknya.
Gimana dia bisa tadi hustle gitu.
Gak menjamin juga dia akan mendominasi loh.
Pembeda bagi timnya mungkin?
Tentunya berarti masih banyak jumlah pengguna jasa yang belum mencapai target.
Belum ngalahin gue one on one. Iya. Oke. Terus gue juga.
Yang akan mendapatkan mungkin akan menjadi lebih susah untuk mendapatkan air misalnya.
Semua nggak ada yang mau kalah.
Diekspos lagi, jadi orang-orang tahu.
Pasti udah pada tahu. Terus gue akhirnya gue langsung wah gitu, dari fashionnya pun. Iya, mirip mirip mirip ini kacamatanya ya. Gokil, gokil, gokil.
Dia memang kapasitasnya menurut gue udah dunia gitu.
Maka siapa pun yang mau maju calon presiden.
Secara role menurut gue sih nggak akan terlalu berbeda, tapi dengan adanya pemain asing nih, keleluasaan dia untuk beroperasi dari daerah atas tuh akan semakin banyak.
Dengan menggunakan merek dagang Bakpia Mino.
Kemudian kawasan istana presiden.
Langsung tes tuh berarti. Langsung Berarti lu ke sana tes doang?
Pemain lokal ya untuk Tangerang Hawks, gue juga setuju sih.
Ketika mau hari raya, ya kucing pun ikut beli pakaian.
Jadi 3 game awal itu Joseph tuh menitnya kecil.
Pada akhir pekan, jumlah pengunjungnya bisa mencapai 1.000 orang.
Sekretaris Jenderal Serikat Nelayan Indonesia.
Ningkatin semangat dari Rans itu sendiri sih.
Termasuk tengah merevitalisasi lantai 5 untuk pameran usaha mikro kecil menengah.
Sebagai big team mereka masih menunjukkan keperkasaan mereka di setiap gamenya. Tapi.
Pemain lokalnya pun nggak perlu banyak apa ya, nggak perlu banyak adjustment yang berlebih gitu.
Dua pompa airnya itu terletak di sana.
Skor akhirnya 84-82. Hmm. Terus kalau gue lihat box score-nya juga ini udah kelihatan sih ini kayaknya bakal orang-orang inilah yang kayaknya bakal jadi tumpuan utama dari kedua tim ini ya untuk menciptakan angka. Iya.
Ada banyak pemain juga yang beberapa jadinya cedera gitu karena.
Jadi kalau teman-teman tahun lalu ngikutin IBL.
Kalau kita mau ngambil masa Surabaya agak cukup berat juga gitu.
Tapi harapannya ke depannya itu.
Yang ini nanti hasil pileg DPR RI dijadikan threshold untuk pilpres.
Pada tahun 2015, Hasan Makarim juga dipercaya mendampingi terpidana mati kasus narkoba Rani asal Cianjur.
Nah, tapi kan PR-nya Hang Tuah dari tahun ke tahun adalah masalah sizing.
Gita Miningrum, Edwin Arman, Jakarta.
Dia bisa juga di sana mungkin ada gerai-gerai orang berjualan atau ada aktivitas untuk ruangan tertentu mereka disewakan.
Semoga aja nanti di playoff nanti nggak ini ya, maksudnya nggak cederaan.
Atau ada namanya joint nomination.
Adegan dan alur cerita yang menyimpang dirasa tidak memberikan pesan yang baik kepada masyarakat.
Meledak gitu. Soalnya kan pelatihnya masih sama ya.
Menyentuh ibu-ibu gitu kan.
Franz Wagner ya. Salah satu pemain yang menurut gue.
Diselesaikan. Tapi bagaimana apabila memang masih ada pendaftaran yang mengalami kendala terkait dengan
Terlalu lama. Aduh, jastip ini mahal nih gitu kan ya, karena kan kita bayar apa transportasinya, terus juga.
Untuk membuat game tentu juga harus memiliki skill pemrograman game.
Yang pendidikan wajib itu dari SD sampai Chugakko, SMP, sorry.
68-60. Secara skor tidak terlalu jauh.
Boleh. Uji ada tanggapan mungkin Uji?
Kebetulan rumah gue udah di Alam Sutera juga.
Sempet pusing sih, sempet pelin-pelan.
Berada di Jalan Ahmad Yani, Kota Bandung, kawasan ini dikenal sebagai kawasan Cicadas.
Poinnya gila, tapi waktu pas di IBL Nggak tahu ya kalau
Jadi pengolahannya masih sederhana, masih manual seperti ini.
Dengan pemain asing justru.
Dipaksain main gitu. Dipaksain main ya. Ya walaupun dia ya ada masalah dalam cedera, cuman ya.
Good morning, apa kabar pemirsa di Indonesia?
Sekarang aja tuh udah ada yang booking untuk Lebaran tahun depan.
Bisa saja mungkin seperti itu.
Kayak dapat momen bagus tapi foto yang dipakai.
Negara Israel dan Inggris juga meleset planningnya.
Sebelum sebesar ini, ia juga sempat memulai berjualan di lapak kaki lima.
Oke, 20 sampai dengan 22 ya, kali makan 400 ribu sekitaran itu ya.
Mungkin kami lebih bijak.
Dia menangnya juga tipis sih sebenarnya si Amar Tua sama.
Bahwa ini demi kebutuhan ekonomi masyarakat.
Kalaulah tadi Anda katakan akan berbicara khusus dengan pihak-pihak terkait.
Kalau kita lihat full courtnya.
Skill khusus yang kemudian jadi andalan.
Jadi kalau emang orang-orang tidak hadir di acara restoran yang kita sudah tentukan.
Kemudian juga bisa mengurangi perasaan-perasaan gelisah.
Agar Capaska kompak saat menjalankan tugas pada
Nah, di Jepang sendiri untuk implementasi dari program makan gratis pemerintah Jepang ini seperti apa skemanya?
Karena maksudnya pengalaman mereka nunjukin kalau hasilnya tuh kayak gimana. Nggak bohong ya.
Agak homesick sih orangnya.
Penasaran kan untuk join the force?
Dan itu masuk di dalam.
Kita mungkin yang belum pernah melihat atau mendengar bingung.
Kan bapak juga yang ngelatih di Bulls gitu. Oke. Ya.
Termasuk Menko Polhukam Pak Mahfud MD menyebut bahwa MK tidak berwenang mengubah aturan karena itu ranah pembuat undang-undang yakni DPR dan pemerintah.
Vaksin memang membantu pengendalian virus COVID-19.
Pemain yang masih dalam masa prime-nya gitu. Iya.
Dava menjadi salah satu pemain yang bisa dibilang.
Untuk memilih DPR, DPRD, DPD, presiden, wakil presiden.
Berkenaan dengan program program pemerintah.
Kita ya, dan kita nggak bisa jawab juga ya.
Di Sumatera Barat justru kalau gubernur, menteri menyebut karena aktivitas illegal logging.
Tak sedikit pelaku seni Indonesia pun mengomentari hal ini.
Gue kayak ya udahlah biasa aja gitu loh.
Di atas jalur tunanetra, terus masuk ke dalam kereta itu tidak mau antri.
Yang dulu menganggap jastipnya ini sebagai pekerjaan sampingan, kini berubah menjadi.
Setelahnya, keramik akan dijemur hingga kering, lalu dibakar.
Yang pertama ialah pola makan teratur dan makan makanan yang beragam.
Bahkan kita sebelum Desember pun udah tahu.
Jadi tidak ada lagi itu misalnya bis masuk dan keluarnya juga di jalur itu.
Berarti udah ada dalam planning ya?
Sudah punya pekerjaan tahunan, belasan tahun baru sadar nih.
Lebih tinggi dibandingkan nilai impor pada tahun yang sama.
Itu yang menurut gue bisa jadi salah satu tumpuan juga untuk tim mereka di mungkin di tahun depan.
Baik itu untuk memang kalau di pusat tiket untuk akap ya.
Itu sebagai satu contoh.
Seperti jago, jeger, jawara, atau preman.
Nah, kalau soal apa tadi disebutkan.
Yang jelas pertama dari PJ itu.
Kebijakan sumber dan jenis data yang digunakan.
Atau go to guy-nya dari pemain lokal yang harus take over menurut gue.
Federasi Sepak Bola Dunia FIFA secara resmi mencabut status Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Ya. Di samping banyaknya problem non teknis dari masalah gaji yang tidak itu.
Ketika mereka berada di playoff.
Punya skill set yang cukup lengkap sih.
Ya minimal dia bolanya nggak akan masuk lah gitu.
Supaya ya ke depannya bisa ada muncul nama-nama baru di rookie yang bisa berkontribusi lebih banyak di IBL season selanjutnya sih. Iya.
Nah, kalau ngomongin di pertemuan terakhir, memang ini udah bisa menggambarkan ya bagaimana ketatnya kedua tim ini akan bersaing di partai final nanti. Hmm.
Compete atau enggak nanti di FIBA World Cup. Tapi kalau
Untuk menentukan gelar juara, 6 tim terbaik di Liga 2 ditambah 10 tim wildcard akan bertarung di Liga 1 hingga babak playoff pada tanggal 9 hingga 12 November mendatang.
Dan selalu bangga terhadap apa yang sudah dilakukan oleh Garuda Muda.
Karena beberapa universitas juga udah mulai.
Minggu siang 15 Oktober, CCTV di sebuah permukiman di wilayah Pulo Gadung, Jakarta Timur merekam.
Sejak 1904, kawasan Pleret Purwakarta dikenal sebagai sentra keramik.
Ya, soalnya kita juga ini baru semingguan ini lah ya.
Dan di Sumatera juga Rajawali Medan doang kan, jadi kayak ya mau gak mau ya di situ.
Ini kan gedung lama, satu.
Augie juga ditanya sama Augie.
Tahun 2023, pertumbuhan ekonomi Indonesia tercatat di angka 5,1.
Kalau disampaikan seperti itu.
Bagaimana kemudian di Korea Selatan sendiri mengenai pandemi dan juga pariwisatanya yang sampai sekarang ternyata masih menutup pintu untuk para wisatawan?
Ini tugas pelatih untuk mengembalikan mood pemain, kepercayaan diri pemain.
Ya itu sih menurut gue PR-nya hampir sama sebenarnya.
Dan semoga kita bisa bahas lebih lanjut lah.
Pilihan mereka gitu.
IBL musim ini sama Satya Wacana bareng.
Diawali dengan terciumnya aroma khas yang sangat kuat, lalu kemudian terjadi kebakaran.
Ke Aceh, Aceh Timur, habis itu ke Deli Serdang lagi ini baru-baru kan Deli Serdang.
Oke, jadi mari kita lihat apa itu forex.
Desa yang menunjukkan ketahanan pangan agrowisata.
Tentunya dia nggak mau sekedar numpang nama doang.
Maka dari itu memang informasi itu harus kita sadari, kemudian kita ulang-ulang.
Mas Noval, kalau kita ngomongin atau bicara tentang war ticket.
Di game lawan Jordan dia bisa cuma satu kali fall.
Karena kan ini instruksi Presiden nomor 7 tahun 2022 Pak Jokowi sendiri yang mengeluarkan.
Tetapi kalau hari ini saya bisa gambarkan kepada Anda, Yuda, bahwa memang PPDB dilakukan secara daring.
Pendaftaran restoran itu setelah restoran full ya, full penuh.
Kalau saya bilang justru yang vaksinasi yang paling mencapai target dibandingkan dengan misalnya penerapan protokol kesehatan.
Meskipun saat itu 2-0-nya sesudah perpanjangan waktu.
Juga untuk karyawan tenan di Transmart Cilandak dan juga lingkungan keluarga marinir.
Cuma dari segi pengalaman gue lihat.
Tapi justru hal itu yang memberikan pengalaman yang berbeda.
Kalau sejujurnya kalau gue lebih ke ini sih.
Semuanya. Banyak yang jadi banget kalau dididik sama Kak Irma pelatihnya.
Tapi sebagian besar mungkin belum semuanya pernah datang ke acara MFC.
Tapi ya sudah terjadi ya biarkan terjadi.
Kedua, ternyata Gibran bisa bercerita atau memberikan narasi dengan cukup panjang.
Ada diskriminasi soalnya saya IPS.
Apakah pemainnya punya visi yang sama?
Kalau dari segi Satria Muda.
Nah, itu contohnya berarti ketika diperbaiki, angkutannya juga harus bareng-bareng diperbaiki.
Mau gak mau kita main di luar gitu, Prawira Bandung ya.
Gue yakin NSH agak akan kesulitan ya di Indonesia Cup ya.
Kita masih punya dua pintu menuju ke Paris.
Bisa jadi six man, eh bukan six man apa?
Kemudian satu tas cemilan Atif, kemudian satu tas saya.
Yang kesulitan karena harga pangan naik.
Mulai bisnis tidak melulu harus bermodal besar.
Mungkin karena kan hidup dengan berdampingan dengan pandemi sudah jadi strategi, sudah jadi rencana ke depannya. Tahun ini kah?
Agassi ini pelan pelan juga udah mulai ningkat terus nih gamenya nih.
Mereka kan belum ngeliat Bolden main sama kita lawan mereka gitu kan.
Di Pekalongan, Solo, dan Palembang.
Menderita diabetes selama kehamilan, namun perempuan pribumi jauh lebih mungkin terkena diabetes tipe 2 dibandingkan dengan kelompok lain. Penduduk asli.
Seperti itu. Semua warga negara berhak untuk mengambil posisi-posisi politik.
Dia menyempal dari arsitektural ruang yang ada di sekitarnya.
Dari Prawira sama PJ itu harusnya bisa ngimbangin tim-tim itu.
Jadi belum ada teknik untuk atau teknologi yang digunakan untuk mengolah sisa sampah yang ada di sini.
Dan saya ingin sampaikan bahwa etika dijunjung tinggi.
Ujian jam 1 subuh anjing.
Kemudian setelah Perang Dunia Kedua.
Ya, ini bukan kendaraan politik, tapi alat kampanye politik ya.
Jadi dari masa bahan sama minyak itu sudah lain.
Ya kemarin kan alhamdulillah dengan beberapa situasi.
Ekspor pasir laut khususnya ke Singapura.
Ngerasa kurang cocok gitu pakainya karena.
Seorang Prastawa akan kembali lagi nanti di playoff, pastinya akan sangat mengerikan gitu. Tapi dari segi Bima Perkasa pun mereka juga punya kekuatan, yaitu dari
Itu bicara tentang money management.
Ini masih sama dengan aturan yang sudah diterapkan oleh pemerintah Korea Selatan sejak awal pandemi.
Apakah kemudian tim-tim yang apa sih namanya yang selama ini di atas gitu.
Iya, gue justru ekspektasinya ke Kevin atau ke Melanson atau ke Rexy ya. Gue nggak.
Khususnya tentang penyalahgunaan data ini ya dari Bjorka.
Jadi karena itu apa yang dilakukan oleh Presiden mengundang partai-partai koalisi bertemu di istana.
Dan dikenal sebagai sentra bakpia di Indonesia dan menjadi pusat oleh-oleh.
Ini adalah campuran dari cabai merah,
Masih belum berhasil mengentaskan kasus buta huruf di wilayahnya.
Ketuanya Pak Jenderal Nasution.
Dan yang gue denger secara jadwal.
Kali ini untuk Hendra Kurniawan dan kawan-kawannya juga.
Meski telah dipugar dengan tampilan lebih modern pada tahun 2020, namun Sarinah tetap memegang teguh tujuan awal pembangunan tersebut dengan mendukung dan menjual produk.
Lebaran dan saat tunjangan hari raya.
Yang ini juga menjadi atensi apa namanya para akademisi gitu.
Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka untuk hadir di gedung KPK.
Tapi kita memang bisa ngerjainnya dan bagus.
Pakar Manajemen Lingkungan Universitas Diponegoro Semarang, Sudarto P. Hadi,
Kan memang hari spesial ya peringatan kematian Munir gitu.
Terutama nggak cuma di dalam lapangan.
Karena kalau melihat dari Satria Muda punya Elijah Foster di situ dan Brechan Griffin yang juga cukup konsisten gitu.
Yuk ah, gas kita jajal.
Pak John, jadi Pak John ini juga manusia aneh itu.
Nggak bisa dengerin suara rakyat.
Terbaik ya yang untuk lolos ke.
Iya, selama ini sudah dipraktikkan dinaikkan terus, ternyata kan juga tidak.
Ini sudah tanggal 20 Oktober tahun 2000.
Nah, ini biasanya mereka kalau sudah pernah meminjam ke lembaga keuangan, biasanya ada scoringnya tuh, Mbak.
Akan seperti kehilangan satu brand, maka brand-brand lokal saat ini saatnya sebagai brand di tanah air.
Makanya kita dorong juga untuk pinjaman online juga bisa menggunakan data SLIK. Selain data SLIK ini juga memasukkan data pinjol. Baik, seharusnya ini semua sistem dan data di
Tapi kan kalau nanti Kemendagri tahu, mereka akan punya regulasi sendiri untuk tanda kutip memaksa atau mengalokasikan dari APBD-nya lah.
Ya, BCL udah pernah kita jelasin juga, udah pernah kita jelasin di episode sebelumnya bahwa ini. Jadi BCL.
Harus dibagi-bagi dulu. Kirim orang tua, buat adek, belum lagi buat diri sendiri. Bayar.
Tapi juga sebagai alat untuk berbisnis secara online.
Mau ngomong apa lagi ya, mereka sangat ketergantungan dengan seorang.
Dinaturalisasi untuk hanya
Jadi dikasihnya kayak latihan conditioning, push up, gitu-gitu.
Di game pertama ya jelas ya Prawira Bandung walaupun sedikit agak masih bingung untuk close the game-nya.
Jadi sangat keteteran.
Perjuangan menjadi seorang pengusaha kuliner dimulai dari dapur ini.
Kalau meminjam kutipannya Cak Imin.
Sehingga ada waktu untuk transisi pemerintahan baru agar nanti transisinya akan lebih mudah ya.
Defense dari Cio. Cio, iya. Itu gila banget.
Jadi daya tarik warung nasi khas Sunda.
Iya, apalagi tadi BPJ Satya Wacana ya.
Kalau terlambat sudah berbahaya sekali.
Tapi solusi sebenarnya bisa dicuci pakai air panas.
Satu, pertama, apakah nasabah yang kehilangan uang melalui kejahatan digital ini bisa mengajukan ganti rugi kepada perbankan?
Karena tingginya emisi karbon.
Telur dan aneka seafood ini menjadi istimewa karena cara memasaknya yang langsung menggunakan wadah mangkok mie berbahan tanah liat.
Tepat di depan gang berupa posko begitu ya, warga sudah berkumpul di sana, Mahardika.
Ferry Amsari, pakar hukum tata negara Universitas Andalas.
Ada bisa sanksi dalam bentuk materi.
Tapi kalau misalnya nggak membaik, anak makin dikasih minum muntah terus.
Ketua Peneliti Vaksin Merah Putih Fedik Abdul Ranta menyebut,
Tentunya dua-duanya dimenangkan oleh Pelita Jaya ya.
Nembaknya gitu. Cuma memang masalahnya adalah.
Ini kan pemain pemain yang boleh dibilang secara pengalaman liga.
Dan kita akan langsung bergabung mengikuti keterangan pers yang disampaikan.
Salah satu gue ya menurut gue.
Dan ini pertama kalinya saya makan kepala kambing dengan ukuran sebesar ini.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Najil Yang dan kawan-kawan melakukan penetrasi atau backdoor backdoor seperti itu gitu.
Tadi kan frekuensi unggulan itu akap apa saja.
Perjalanan saya disambut dengan matahari pagi yang cerah dan belum terlihat kemacetan.
Apalagi nanti pasti kita tag keduanya udah mulai.
Tapi kalau di sana gimana Mbak Dini? Apa Mbak Dini bisa pulang ke Indonesia nanti Idul Fitri? Saya berharap sih bisa pulang, Mbak.
Apa ya, tidak bisa valid gitu. Jadi dia ngawur aja.
Nggak udah suka sama satu itu melulu.
The era of global warming has ended.
Dibandingkan urgensi menyelesaikan masalah daya beli masyarakat.
Selama 6 bulan terakhir ini, karena selama ini kan kita masih tradisional ya, pesannya masih belum terdigitalisasi ya.
Ini adalah dalam jangka waktu 12 jam ya.
Tidak hanya di kawasan Lembah Nirbaya.
Tapi hari ini kita bakalan sedikit bergeser ke benua biru nih, Bo ya.
Ya, saya tanya, bagaimana Pak apa tetap berusia, apa terlihat muda walau dalam umur 70 ke atas.
Kalau lapas itu di dunia formatnya hampir sama-sama begitu juga.
Terima kasih sekali Pak Tiong Jin yang sudah mengangkat masalah Imlek.
Dan banyak pemain yang gak dapet tim.
Banyak tokoh-tokoh yang hadir di sini.
32 ini kan bicara tentang gangguan data atau gangguan sistem informasi.
Tetapi isu-isu yang sifatnya itu hanya di permukaan.
Karena itu masyarakat menolak karena menganggap ini sengaja datang begitu ya?
Tapi dengan apa ya, dengan bagus gitu.
Serta melumpuhkan sistem kesehatan dan transportasi yang bergantung pada layanan komunikasi tersebut.
Kalau ada turnover sedikit aja untuk jaga Foster misalnya.
Ada SEA Games, lalu FIBA Asia Cup, jadinya mau nggak mau emang.
Tapi fasilitas-fasilitas itu nggak ada.
Itu pemilu itu berdampak luas sekali ke bawah.
Kejadian tersebut telah meninggal 127 orang.
Masih kontek-kontekan sama keluarga di sana lah ya pastinya.
Back to pertandingan itu.
Dan bisnis penitipan motor kembali menggeliat.
Oh, terima kasih atas kesempatannya.
Gue ngeliat dia apa ya, beda banget maksudnya kayak dia lebih berani nembak, tembakannya juga akurasinya bagus banget.
Larangan ekspor ini bertujuan menjaga ketahanan pangan nasional India.
Hasan Makarim juga harus menyeberang dengan kapal kecil.
Tapi Mbak Dini udah berapa lama nih ngomong-ngomong di Estonia?
Berjalannya di musim 2023 nanti.
dan saya betul sekali ada di rest area kilometer lima puluh tujuh
Kalau gue lihat di apa, dia demen banget one on one nih, Bu.
Inilah cuplikan tayangan yang menjadi perbincangan publik beberapa hari terakhir.
Dulu dia main volley waktu SMA.
Bisa 30 kg. Berat sekali.
Most improve dulu kali ya. Gue kepikiran.
Nggak akan pusing lagi gitu untuk siapa yang bermain, siapa yang rotasi gitu ya.
Ini jadi apa ya? Jadi salah satu trigger buat Panathinaikos untuk bangkit di musim-musim.
Berdiri tahun 1820, Pasar Baru Jakarta Pusat merupakan salah satu pusat perbelanjaan tertua di ibu kota.
Tapi itu mungkin kita dapat bicarakan di lain kesempatan.
Karena Gibran adalah kalau kita orang pada nunggu-nunggu sebenarnya Gibran itu.
Market access, because a lot of trade happens now. Kamar Dagang Amerika Indonesia di New York melihat posisi Amerika Serikat dalam kerjasama di Indo-Pasifik ini tidak absolut.
Dengan banyaknya tekanan, segala macam masalah yang kemudian ditujukan kepada Pak Menkes.
Every game gitu ya. Ini cukup apa ya, cukup mengharukan dan.
Dinas Lingkungan Hidup Lombok Utara berdalih.
Baru main tuh udah ACL.
Ini wanginya aja udah bener-bener mantap ini dari rempah-rempah yang kemudian tadi disiapkan di lantai 4 sana.
Mereka melakukan challenge yang akhirnya berbuah foul.
Mungkin digeser lagi kali ya.
CNN. Baik, yang pertama pastikan Anda membuat budget rumah tangga yang baru.
Teknis-teknis yang ini kan udah jalan nih 4 minggu.
Walaupun belum tahu punya anaknya kapan ya Pak ya?
Karena ada iklan di salah satu Indus Group.
Pengen sih abis lima aja.
Dan gagal bayar lagi, itu akan bisa mengganggu produktivitas individu dan produktivitas dari perusahaan secara total.
Bagus, bagus Bapak. Dan di jalur yang lain yaitu penggagas dan pendiri yang lain, yaitu Bapak Suhana Lim.
Kalau yang lain menurut gue sih udah matang lah maksudnya.
Di tengah kondisi ekonomi, keluarga yang tidak mendukung.
Kemarin kita wawancara Vanessa, Vanessa di Pamulang bagus-bagus aja.
Gue tanggal 16 Maret sampai Indo.
Berhemat itu hanya bisa dilakukan untuk jangka pendek.
Slot lokal naturalisasi yang kemudian diisi sama Prosper.
Penting buat anak anak basket.
Seorang pejabat yang mau menjabat jabatan penting harus transparan, harus bisa dilihat.
Jadi Pak Uji ini kemarin baru sparring ya.

Mestinya KPK sudah bisa menyebutkan seberapa besar aliran dana itu.
Agak susah kalau mainin di Olohon dengan Yesaya, Arigi, dan juga Dede gitu.
Jadi itu berarti PJ Rans.
Kalau yang itu bagaimana tanggapannya dari Nasdem?
Nah, soal somasi juga langkah yang tidak terlalu tepat.
Tetapi tidak terbaca oleh sistem sehingga mereka langsung datang ke sini untuk mendapatkan solusi.
Kan sebenarnya pemain yang dari awal udah konsisten kan.
Tapi momen paling krusial gol Ferrari itu secara teknis permainan bisa dibenarkan kalau dinyatakan sebagai gol yang offside.
Yang lu tertarik terus motoin basket?
Logistik takjil berasal dari dukungan jemaah Masjid Asmaul Husna.
Perannya Jason nih di Rajawali nggak ada yang bisa gantiin juga seperti kayak Daniel menurut gue.
Dan saya baru menyelesaikan itu tahun 99.
Ya, walaupun belum tahu punya anak kapan, bahkan sebenarnya kalau itu dipersiapkan dari
Bahkan ruang-ruang pesisir yang tadinya mungkin itu plain coastline begitu ya.
Mana pun yang ada Five Overs sudah kayak family.
Diduga penonton melebihi kapasitas tempat acara sehingga aksi saling dorong terjadi.
Jangan mengira rakyat kita tidak tahu.
Ini ada berkelindannya berbagai kasus di antara kasus sebenarnya.
Dan juga ngasih kesempatan beberapa pemain.
Pengunjung juga dimanjakan dengan pemandangan hamparan kebun teh di kejauhan.
Apakah memang cukup cocok untuk dijadikan stasiun perhentian kereta api jarak jauh?
Karena Indra Muhammad sama sekali nggak main gitu.
Ini idola bukan dari idola aja, tapi mereka ada rasa kedekatan.
Bahkan di dalam survei menyatakan kan seperti itu gitu.
Apa kesulitannya, apa tantangannya?
Tidak menimbulkan korban, rakyat juga apa.
Kamis dan hari Sabtu nanti ya.

Kalau kita masih menggunakan threshold ya.
Lalu kita mengoneksikan serta nanti bisa ada dua varian.
Menitnya sedikit banget itu Nando main cuma kalau Dan Millernya capek, dia baru main.
Gue rasa di season lalu, di season ke depan harusnya.
Nah, ada banyak tempat di ibu kota Jakarta untuk Anda menghabiskan akhir pekan Anda dengan jalan-jalan.
Dalam menghadapi wabah yang telah menggerogoti.
Ini baru saja dievakuasi lagi satu kantong jenazah.
Tujuannya untuk menyederhanakan partai politik.
Paling ya di second unitnya Prawira hanya Indra sebenarnya yang cukup konsisten ya.
Fasilitasnya pun juga semuanya yang terbaik kan untuk masyarakat.
Ya, surprisingly gue kagetnya secara menit bermain.
Setelah itu pemerintah melakukan pembatasan-pembatasan.
Karena dapat menjaring cuan dalam fenomena yang sering disebut dengan window dressing.
Karena ada konsep pembatasan hak gitu ya.
Draft RKUHP yang baru dan cenderung mempersempit ruang gerak masyarakat dalam berekspresi.
Dari ring pun dengan standar yang sama gitu kan.
Ya karena kebiasaan penumpangnya ya kayak dulu naik kereta lah.
Merupakan koordinator wilayah seluruh lapas di Nusa Kambangan.
Sekarang mungkin untuk nyewa home-nya selama semusim aja.
Terus kalau nama berikutnya sama kayak Vincent gue, Dava. Ya.
Hingga bulan Desember 2023, jumlah investor pasar modal tercatat sebanyak 12,1 juta.
Penumpang Whoosh mencapai 14.000 penumpang per hari dan 17 hingga 18.000 penumpang.
Anies menambahkan merevisi UU KPK menjadi sarana untuk mengembalikan lagi kepercayaan publik dan menjadi institusi yang memiliki kemampuan menindak seluruh korupsi.
Yang khusus membicarakan masalah-masalah yang relevan untuk komunitas Tionghoa di Australia.
Bisa mengejutkan tim tim besar juga sih nanti.
Ngumpulin duit dari lu sendiri gitu kan.
Sekarang sudah selesai masalahnya.
Tapi mau yang mengisi Big Four dulu atau gimana?
Pengguna jasa LRT Jabodebek mencapai 47.000 pengguna jasanya.
Oh, berarti lu dari 5 itu langsung ke Perbanas atau mikir dulu tuh lima-limanya dipikirin tuh?
Tiga, Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Jadi kita menyesuaikan musik dengan gerakan kita itu mungkin karena sama musiknya bentuknya.
Ada tema-tema yang diberikan kepada mereka.
Yang pertama adalah sensory storage atau sensor penginderaan.
Selain Jakarta nggak bakal mampu mereka.
Itu adalah ikan laut yang dimasak dengan bumbu rempah-rempah dominan kunyit dan kemiri.
Apalagi buat yang nonton juga sih nanti.
I would like to still see that as an open question on whether that can.
For those people that are on the ground, and that goes for multicultural.
Walaupun memang kalau untuk ukuran size.
Yang juara ya yang main di Indonesia sih Chen.
Jadi mohon maaf nih kalau ternyata berita yang saya sampaikan ini ternyata mungkin tidak terlalu baik.
Gue juga jadi dak dikduknya bagian.
Oke, kalau tadi Mas Aji sampaikan bahwa di Jepang ini program ini tuh ada undang-undangnya, ada regulasinya.
Itu kelihatan banget sih maksudnya ya.
Gitu. Betul, dan on the track terus kalau menurut gue ya. Iya. Dan juga Prawira Family masih pada in David Singleton.
Penanganan pasca banjir di sekolah ini dibantu oleh relawan dari berbagai daerah.
Hampir semua dalam keadaan sakit, Pak.
Di penjara permisan Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Termasuk juga kadang kebun tersendiri.
Menyajikan aneka jenis makanan Sunda ala rumahan.
Itu sih kalau yang lagi kepikiran di gue ya.
Jadi bawanya, iya, jadi bawanya timnas basket gitu kan.
Yaitu penangkapan ikan dan pengambilan pasir laut berada di wilayah yang sama.
Masyarakat Sibolga menyebut rambut bagian depan ini adalah konde.
Kalau Leicester bisa perform kayak kemarin, bukan nggak mungkin.
Kalau positivity rate-nya kemarin seperti Bangkalan atau Kudus yang sampai ke di atas 30.
Jadi kayak aku sama kakakku udah jarang latihan.
Di mana kita bisa mengharapkan hasil investasi dalam jangka panjang.
Ngebawa Pelita Jaya sih sampai sejauh mana di BCL ini sih. Tapi kalau kalau kalau gue lihat dari Prawira sih so far. Mhm, mhm. Iya, iya.
Rebutannya Hawks Hang Tuah.
Ini gue setelah melihat scrimmage ya. Ini kan.

Bahkan di Tangerang sendiri ada lapas yang isinya 3.000, lapas pemuda yang zaman Belanda.
Masing-masing kurang lebih bisa 20 atau 25 menit.
Maksud gue daripada lu maksain ya, sorry ya.
Kita nyariin yang rumahnya terdekat.
Percaya dia di beberapa game scrimmage.
Yang kemarin nih. Yang lawan PPOP. Waktu itu gue lihat di.
Asep Kurniadi adalah salah satu warga asli Cicadas.
Finalnya Pelita Jaya lawan Prawira Bandung. Lu?
Nah, ini catatannya apa evaluasinya dari hasil revitalisasi Terminal A yang sudah berjalan sehingga nantinya ke depannya akan bisa semakin lebih baik lagi.
Cuma Jason ini punya mid range yang orang lain gak punya menurut gue.
Bagaimana jurus dari Pak Gema ini untuk kemudian investor ini terhindar dari margin call di forex tersebut?
Standarnya bagus ya. Ya.
Dan juga untuk jam penuhnya itu biasanya kami di malam hari malah.

Ngelihat secara gairah kan kayak tim baru gitu ya.
Tidak salah ukurannya adalah lebar 1.
Tips caranya untuk membersihkan wajan.
Aliansi Nasional Reformasi KUHP. Ia mengaku tak mungkin menerima seluruh aspirasi yang masuk. Namun,
Karena kalau terbaik sepertinya kan ini lebih baik dari ini gitu ya.
Kemudian kalau kita melihat apa saja sih kelengkapannya tadi ya.
Itu hacker satu akun saya yang akun TikTok itu yang followernya besar.
karena ternyata earningnya itu tidak sesuai dengan apa yang dia punya
Yang baru, cuma menurut gue nih kayaknya oke nih buat gue.
Sementara tadi kita ketahui side job kan kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak, Mbak.
Penurunan memang terjadi beberapa kali tahun 2023.
Sebagai orang komunikasi politik, saya melihat bahwa
Siapakah pemain lokal yang bisa menjadi apa ya?
Jadi tidak bisa kita lihat bencana terjadi 2024 penyebabnya 2024.
Jadi 18 Januari ini jadi openingnya lah kalau boleh. 18.
Saat ribuan alat tulis ludes terbeli, ada ribuan anak-anak yang harap-harap cemas.
Meningkatkan pendapatan dan mengurangi meningkatkan pendapatan keluarga miskin.
Karena kemungkinan yang tadi itu semakin sering tadi itu.
Seperti di Masjid Jami Al Bushro, Kedung Banteng.
Bahannya ayam kampung yang dikirim langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Berapa apa namanya organisasi-organisasi lain yang mendukung gerakan ini.
Ya walaupun ya gue lihat kalau kekurangan Indonesia.
Thrifting banyak kok, cuma lu harus hati-hati karena thrift-thrift sekarang kadang-kadang.
Uda Ferry, mohon maaf saya harus memotong sebentar.
Dia mah nepuk jidat mulu.
Saya tidak jatuh beneran, jadi bangun lagi.
Saya kira tentunya secara natural dan organik ya.
Mereka kan dua musim sebelumnya jadi juara.
Kemudian, nah ini kan tadi ya kita mengetahui bahwa osteoporosis itu ada dua, primer dan sekunder.
Yang ketiga, jaminan sosial.
Baru 3 orang 1000 poin.
Di ruangan lantai 2 itu digunakan untuk aktivitas umum.
Lupakan itu udah episode lalu.
Jangan lupa untuk protokol kesehatannya juga.
Sejarah bakpia Pathuk tidak lepas dari bakpia Taman Sari yang lahir sebelumnya.
Bahkan awal Januari ini baru pada datang kan.
Dia punya banyak jurus untuk bikin temennya tuh.
Sejarah itu dari sisi tertentu.
Nah, ketika pinjaman online dimasukkan SLIK, bisa jadi seperti ini, Mbak.
Karena menurut saya kita juga akan justru bertambah pemandangannya.
Dari match up Elijah Foster dan Anton Waters nantinya juga bakal seru.
Yang 2019 yang lalu kompleksitasnya itu.
Yang ketiga Jason Winata kalau gue.
Pasar Baru sejak dahulu dikenal sebagai salah satu pusat jual beli di ibu kota.
Data yang saya dapatkan dari Biro Pusat Statistik Polandia mengatakan terjadi peningkatan jumlah kunjungan wisatawan di Polandia sebanyak 9% di bulan tahun 2019.

Tapi kan kayaknya nggak bisa maksimal juga kalau misalnya bolanya nggak ditangkap dengan baik gitu.
Punya fanbase tuh yang cukup oke.
Jadi kalau udah lelah menyetir, berkendara, bisa istirahat dulu.
Nanti akan diberikan kepada masyarakat yang belum sama sekali mendapatkan vaksinasi ya Pak ya.
Pengusaha ikan asin di Sibolga ini adalah tentang.
Iya. Juga ya. Pak, perbedaannya sama nasi langin tuh nasinya uduk. Uduk, iya. Ya.
Nusantara, supaya teman-teman yang di sini tahu juga ini ada restoran Indonesia di sini, ada.
Ini topik yang sebenarnya.
Kalau Anda sekarang statusnya sudah hamil gitu ya.
Gua sih sebenarnya kepikirannya dua nama.
Dan gue cukup menarik dan apa ya?
Para pendengar setia Abastalk. Kembali lagi di episode ke-136 bareng gua Abo Christian dan juga Vincent Manahem.
Cuma melatihnya bagus atau enggak. Cuma dari segi pengalaman.
Kemudian setelah diperbaiki servernya sudah lebih dari
Bukan bermaksud membela, tapi itu fakta hukum yang tidak boleh kita abaikan.
Ditambah kerupuk makin menambah nikmatnya soto legendaris ini.
Yang harus dipersiapkan saat mudik membawa balita.
Muka mukanya ini kayak pemain ini.
Kan dia harus bergantian.
Menghadapi game-game yang.
Nah, oleh sebab itu ada yang menyarankan kenapa tidak gitu ya.

Ini kita take tuh setelah pertandingan.
Kebetulan jadi nonton juga di.
Kalau udah ada penjualan tiketnya.
Ini sudah 13 hari tapi air masih segini ya, Pak?
Nah, TNKS ini sebenarnya menjadi hulu sungai-sungai besar di Kabupaten Pesisir Selatan.
Masih bermain di ketinggian, sekarang kami mau naik pesawat.
Sekjen Kementerian Keuangan Pak Heru Pambudi.
Pemain-pemain yang bener bener di pick dari rookie gitu.
Atau menyerang dari sisi defensif dari Rans gitu.
Ketertinggalan jumlah pertandingan dengan yang lain gitu sih.
Apakah gara-gara ini persoalan Bulog itu gak ada urusannya dengan Menteri Sosial?
Nggak terlalu banyak apa ya, nggak terlalu banyak ngomong.
Yang segera harus ditindaklanjuti oleh Dirjen Pas.
Kayak bertemu teman kita yang biasa kita tonton di layar waktu kita sepi atau waktu kita sendiri gitu.
Apa yang kita dapatkan juga dari semangatnya itu.
Dia pasti juga akan bicara dengan Menteri Keuangan.
Kembali lagi gua Abu Christian dan Vincent Manahem mengudara di telinga kalian ya setelah kurang lebih sekitar 2 mingguan kita off. Yep.
Clarissa Aradia, Warsa, Jakarta.
Tahu kan Mandalika adalah salah satu destinasi super prioritas di Indonesia?
Komponen yang terkandung dalam vaksin merah putih aman dan tidak memicu adanya penggumpalan.
Desember adalah bulan yang paling ditunggu-tunggu oleh para pelaku pasar.
Tapi meskipun ini sudah beroperasi, reservoir komunal Marunda ini sendiri belum diresmikan.
Misalnya dia sampai pneumonia berat, sampai apnu nggak berhenti napas.
Kalau boleh dari pemerintah itu kan bisa memberikan pinjaman, bantuan.
Sebenarnya sudah lama pasti gitu Mas.
Dari masyarakatnya sendiri harus sadar bagaimana menerima dan mengolah informasi yang mereka dapat.
Betul, itu mungkin itu gue belum tanya secara langsung, tapi memang.
Nah, sampai saat ini Juara Raga belum bisa kami hubungi.
Yang tidak cukup baik ya. Di IBL kemarin terakhir kalah sama Rans di hari Sabtu gitu.
Dalam situasi itu saya ingin sampaikan, ini adalah sebuah gerakan perubahan.
Lim Boxing memang sebelumnya memiliki kemampuan membuat berbagai jenis kue khas Tiongkok.
Apakah dia bisa nih mungkin di musim depan ya jadi Most improve player gitu. Most improve.
Dan Brandon Francis is Brandon Francis, dia benar-benar kasih energi yang cukup kuat buat Prawira di segi offense dan defense.
Ya. Pencopetan gitu ada nggak sih?
Tapi yang menjadi pertanyaan tadi Mbak menarik adalah ketika earn-nya ini harus seimbang juga dengan bagaimana kita menghabiskan waktu.
Anda masih harus mempersiapkan hal-hal lainnya.
Kemudian juga mungkin mengenal Hendra Kurniawan secara pribadi begitu kan.
Pun terancam dengan kemungkinan terjadinya krisis ekonomi global jika peperangan antara Israel.
Karena itu bisa aja hari ini orang bermusuhan.
Terus gue kepikiran ini sih, Julian.
Banyak di Satria Muda dan.
Menjadi guru penggerak, sekolah penggerak.
Oke, langsung saja yang pertama kalau Anda forex atau gold.
Kalau BPJ sih gue yakin dari manajemen juga gak akan target macem macem ya.
Sekian Perdana Menteri nggak bisa laksanakan pemilu.
Oke, rencananya akan ada berapa
Stasiun Gambir dipikirkan kembali untuk menata ulang arsitektura ruangnya.
Lebih dari 29 ribu warga mengungsi akibat banjir di wilayah Demak.
Tapi rakyat masih bisa menentukan pilihannya.
Perkembangan pesat media sosial akhir-akhir ini membuatnya bukan hanya saja sebagai alat untuk bersosialisasi.
Ada untuk biaya tenaga pengajar, ada untuk biaya peralatan sekolah, buku, gedung, dan lain sebagainya.
Players atau official yang kita udah tadi catat coba.
Itu sih kalau gue yang kepikiran di awal sih, nanti mungkin gue tambahin lagi.
Bo, inikah yang namanya neraka sudah hadir di dunia?
Yang telah membimbingnya selama 3 tahun ini.
Masuk ke Big 8 musim depan gitu.
Dan masih dengan low scoring game-nya masih di angka 50-an kalau gue nggak salah ya. Mungkin bisa dikoreksi.
Dan pas ngambil pemain binaannya pas menurut gua. Banget.
Enggak, pas ke PSKD itu ngulang lagi kelas 2.
Nih buat BCL ini gitu. Ya.
Namun, Niti Gurnito sebenarnya adalah pembuat bakpia kedua di Yogyakarta.
Kalau Anda memilih paslon 1 atau paslon 3, belum tentu bansos itu akan berlanjut gitu.
Karena kalau saya sebagai orang komunikasi politik melihatnya ya tadi.
Prawira tergabung dengan NS Matrix.
Nggak dengerin podcast pemain cadangan sih. Mungkin.
Terbang lebih jauh lagi sebenarnya.
Nah, masalahnya tim-tim musafir nih kayak Borneo, kayak Rans.
Kita sebagai negara Indonesia yang mendaftarkan sendiri.
Ya, ketika periode DPR 2019-2024 ya.
Gue liat nembak-nembak mulu gak masuk-masuk.
Ya kalau jadi Borneo nanti kita lihat aja ya di awal Maret ya berarti ya.
Bandung juga. Jadi secara missing piece.
Sistem yang cukup oke lah kalau gue ngeliat dari beberapa kali IBL berganti nama pun.
Abastok. Sampai lupa gua. Kita masuk ke episode ketiga di tahun 2024. Yes. Kita masih tag di hari yang sama tanggal 4
Buru-buru. Ya, gitu. Buru-buru. Karena tentunya dia punya riwayat cedera.
Nah, jadi kayak ini bakal jadi penentuan banget sih setelah jeda Lebaran ini ya.
Gak cuma ah gue main kayak musim lalu aja dah.
Makanya secara change kayaknya sangat besar nih Aven untuk bermain dan step up musim depan gitu.
Sebenarnya tanggal 18 Februari ini merupakan perayaan Imlek.
Adanya potensi gempa sesar Lembang diketahui oleh warga Bandung.
Sudah ada Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia.
Ini salah satu pionirnya roti nougat.
Gimana cocoknya mereka gitu karena.
3 minggu ke depan, kawasan Otista sudah mulai
Ada terkait aliran dana ke Partai Nasdem.
Maka ada kontribusi mereka yang kemudian akan dipertanggungjawabkan secara pidana berdasarkan porsi kesalahannya.
Ya, saya pikir kita punya banyak nostalgia ya kalau misalnya dulu kita bicara tentang Lebaran begitu ya, maka kita akan bicara seluruh berpusat ke Gambir.
Betul, anak asuhnya Coach Jerry juga. Jadi itu yang kita pertanyakan ya, nanti di tahun depan akankah mereka bisa lebih compete lagi atau enggak.
Nah, ini kenapa waktu itu ada rekomendasi.
Ini sulit sekali Pak masyarakat untuk mendapatkan obat-obat COVID-19.
Terus di sisi lain apa yang bisa kita lakukan?
Ini bagian dari kesenian Sikambang.
Ini suatu yang memang tidak bisa dimunafikan terkait dengan Piala Dunia.
Jadi kalau saya dari dulu tiga-tiga hal itu harus berjalan bersamaan ya.
Dan Derrick Michael juga dua game ini.
Kalau terakhir saya tanyakan prediksi dari Bungkus seperti apa?
Cak, tapi lu selama PSBB kemarin, Bulls latihan gak?
Jadi kalau kamu mudah gerah,
Mungkin akan melandai dalam beberapa waktu ke depan.
Karena ini kita tahu vaksinnya efikasinya bagus dan kita juga tahu nakes itu adalah prioritas.
Kalau di luar itu dia sebagai public figure ya tahu sendiri lah.
Karena lawannya juga nanti yang menunggu juga apa ya, bisa dibilang.
Yuk kita eksplor dalam jelajah masjid selengkapnya.
Untuk bertemu para narapidana.
Seperti di awal tadi saya katakan, bahkan dari 2003 hingga 2004.
Ya kan? Itu kan berarti kan bukan menjamin pemain-pemain yang sekarang dapet tim.
Cuma minimal menambal itu nggak terlalu bolong gitu.
Jangan bicara dengan pihak lain yang tidak ada kaitannya.
Mungkin nggak akan improve banyak gitu.
Persiapan untuk final IBL 2023 antara Prawira Bandung melawan Pelita Jaya.
Tujuan pertama nih, misalnya lu udah pernah.
Tapi sangat efektif kalau menurut gue.
Sedangkan untuk lain seperti persiapkan.
Tentunya perjalanan ini akan kami tambah seperti tadi saya sampaikan.
Sementara kita dengan teman-teman ATPM Ino.
Dan informasi terakhir yang kami terima, jumlah korban tewas akibat kericuhan yang terjadi di Stadion Kanjuruhan usai pertandingan Arema melawan Persebaya berjumlah 127 orang.
Yaitu apa yang disediakan oleh pemerintah baik secara langsung dan juga secara kebijakan.
Ini sejak November tahun lalu dia sudah menyampaikan akan menerapkan skema hidup bersama COVID-19.
Apakah dia tetap bisa nih step up seperti dia di Patriot?
Senin siang di Bandara Soekarno-Hatta.
Ah, pakai parfum ah, ini kemarin baru beli.
Juga, terus ada.
Kemudian mereka membuat skor waktu presiden kemarin.
Melalui digitalisasi koperasi, pertanggungjawaban bisnis menjadi transparan dan akuntabel.
Nah, jadi ada sedikit.
Yang sangat bergantung pada pasar ekonomi ekspor akan terpengaruh dari perlambatan ekonomi tersebut.
Ya, Brandon akan selalu attack the basket untuk mencari foul at least ke NS Matrix gitu. Tapi kan di yang
Dan menjadi bencana yang lebih besar.
Kayaknya sih direkayasa ya.
Baru dimulai pada 25 Juli lalu.
Hemat betul-betul, gunakan air dengan lebih bijak.
Jadi kemarin tanggal 27 dan hari ini 28 Januari dari mulai jam 9 pagi sampai jam 3 sore.
Dan bantuan pangan cadangan pangan pemerintah atau CPP.
Tapi yang terakhir minggu lalu gue ngobrol.
Iya, soalnya kakak Vira waktu itu kayak sempat off basket. Itu selama dia off basket dia
Tapi selain dari Baskonia sendiri.
Ke Agus Nurpatria, dan seterusnya ke bawah sampai ke Cuk Putranto, Baikuni Wibowo, Arif Rahman, dan Arif dan Irfan ya, yang kemarin juga sudah diputus ya.
Chen, kalau misalnya nanti Sabtu Minggu langsung kalah, pulang tuh si Bilal cuma seminggu.
Nah, selain terminal itu tadi,
Di gedung KPK Jakarta.
Iya emang, udah kebanyakan basket aja deh.
Balik lagi di podcast Kata Data.
Udah cukup tahu maunya anak anak apa kayak gitu.
Ya, tentunya ini kita harapkan bisa menanggulangi permasalahan yang ada di Rusun Marunda ya, Dea dan juga pemirsa.
Seorang pesepeda yang sejati itu harus memiliki positive attitude.
Atau pada lembaga-lembaga lain yang sinergis dengan kepentingan atau tujuan keluarga.
Kan kakak juga kan di situ, udah tahu lingkungan kali ya.
Jadi seakan-akan mereka legal tapi membebani lingkungan dan melahirkan bencana gitu.
Ya alhamdulillah akhirnya milih Perbanas.
Dan sampai sekarang di situ PR kita yang paling besar yang harus kita cepat kejar.
Akhir abad ke-20, di mana seseorang
Topiknya. Kita masih akan tetap bahas soal IBL, soal seputar basket Indonesia, timnas, DBL juga mungkin dan Liga Mahasiswa.
Makanya legitimasi sedimentasi segala macam itu ya.
Yang kedua pakai metode bakar.
Dan uluran tangan dari para dermawan juga ada untuk ke sini. Ya, ini buat.
Kalau presiden jadi WNA terus nggak bisa lagi.
Jadi ya kalau lu pakai mereka untuk jaga Mike Glover ya mungkin beberapa 1-2 kali play masih aman.
Memang ini perlu bantuan pusat lagi lah.
Oh, jadi sebelum itu deh, sebelum itu.
Baru dia kan khawatir motornya hilang atau gimana.
Sama sekali nggak ngaruh menurut gue.
Artinya bisa dipastikan semua properti atau barang-barang yang ada di kelas dan di sekolah ini rusak parah.
Beberapa kali mereka bermain cukup.
Menghitung biaya pendidikan kenaikannya berdasarkan biaya inflasi yang diberikan oleh pemerintah.
Kenapa MK begitu lama memutuskan? Apakah memang Anda melihat ada tekanan politik kepada 9 hakim MK ini untuk memutus perkara batas usia capres-cawapres?
Meski Capaska sudah mengikuti latihan dasar di daerah masing-masing.
Yang memonitor aktivitas sesar dan bisa juga dijadikan early warning system.
Dan bisa ngobrol enak kayak kita sama Promis ya Bu kalau anak basket ya?
Bagaimana Anda melihat IHSG selama tahun 2023, Pak?
Yang sebenarnya nggak ngelakuin banyak perubahan.
Sedikit mengalami gangguan gitu loh.
Ini selalu menjadi salah satu variabel yang diperdebatkan.
Bisa berbicara banyak di playoff sih mereka ya.
Nah, kita menggunakan asam amino yang tidak juga berpengaruh dengan tubuh kita.
Banyak konflik nelayan dengan para
Meta Fashion ini menjadi salah satu tampilan di ajang Jakarta Fashion Week yang digelar pekan ini.
Secara game plan mereka lebih kelihatan gitu.
Nah, seperti itu yang sistemik. Nah, itu harus sering cek.
Beda sih, maksudnya dia kan pemain asing 3 ya.
Kedatangan 5 juta dosis vaksin jadi produksi Sinovac ini.
Bisa mengurangi beban juga lah ya, beban kuliah lo.
Aktivitas sang cawapres yang menjadi perbincangan, Gibran Rakabuming Raka.
Dalam ada planning itu ya waktu lu dari smp mau ke sma itu planningnya cukup panjang juga berarti ya.
Oke, saya mau ke Mbak Yohana lagi ya.
Dan juga tidak bermoral lah bagi masa depan bangsa ini.
Siapa yang tidak mengenal kawasan ini?
mpp euroleague ini hai akan ke mana gitu musim ini setelah ini kan empat tahunnya cukup sukses juga tips tips musim ini setelah ini kan empat tahun ini cukup sukses juga talpati dibayungkan
Yang di pusat kota itu ada jadi plaza, jadi mall.
Nah, kalau di pertandingan kedua itu memang secara intensitas tidak terlalu seperti game pertama.
Jadi sulit untuk dicuci.
Itu jelas harus menjadi perbincangan bagi kita-kita nih yang suka menganalisa pertandingan gitu.
Keberadaan Hasan Makarim di Lapas Kembang Kuning.
Memeriksakan diri mereka ke dokter ketika sudah terjadi suatu insiden begitu.
Punya plan ke depannya untuk mempersiapkan.
Cuma ya kemungkinannya agak kecil juga.
Sehingga itu lebih memudahkan kemudian bisa bersosialisasi.
Ternyata memang banyak dan panjang ya prosesnya.
Karena kan faktanya Mas Yuda tidak semua orang pekerjaannya misalnya Senin sampai Jumat ya.
Kejutan untuk Prawira Bandung gitu. Kita nggak ada.
Gangguan jaringan ini telah menyebabkan kekacauan bagi para pelanggan dan pelaku bisnis.
Di mana tahun 2023 ini Bursa Efek Indonesia mencatatkan rekor jumlah perusahaan tercatat sebanyak 79 perusahaan.
Di bawah presiden dalam artian presiden melakukan objective civilian control ya.
Artinya bisa Anda berikan informasi seberapa jauh dampak kebakaran ini terhadap rumah-rumah?
Nah, tapi pada konteks Indonesia kita kan kemudian menggabungkan semuanya gitu ya.
Oh, masyarakat Sabang sendiri berbeda pendapat ya? Jelas.
Di mana petarung-petarungnya semua satu levelan.
Dewa berapa kali agak kepleset juga.
Saya pada waktu datang ke Belanda hanya berdialog dengan ex-Mahid.
Ardian adalah siswa SMA Pradita.
Seperti di Victoria memang lebih bersifat organisasi ya.
Karena Pandu Wiguna pun.
Kita menjadikan kegiatan itu sebagai magnet orang masuk ke terminal kan itu sebagai semacam kegiatan antara lah.
Bahkan sebelum teman teman IM 57 diberhentikan dari KPK.
Kalau sekarang mungkin kayaknya lebih ke eksistensinya yang diperlihatkan di akun Twitter khususnya begitu.
Dan dari tempat Rakernas.
Tapi setelah pandemi, pengunjung hanya boleh sampai di area depan saja.
Setelah kita menghitung, maka kita mengeluarkan jumlah tiket ataupun undangan untuk memberikan akses masuk dan keluar.
Menurut saya presidensi G20 itu sebuah posisi yang amat strategis.
Dan lokalnya kemarin Gregorio Wibowo hampir triple double.
Apalagi nanti pasti kita tag keduanya udah mulai kan seasonnya berjalan.
Sehingga boleh jadi keadaan bus yang terjadi insiden kemarin.

Kalau untuk pembangunan rumah tahan gempa tentunya masih diperlukan ya.
Sempet ekskul berenang, les berenang.
Es dawet ini pun legend di pasar Blauran.
Dia datengin dua pemain yang menurut gue.
Misalkan dengan adanya pemantauan dari guru, dari pengawas untuk organisasi intrasekolah begitu.
Sebenarnya bukan berarti tidak bisa, bisa.
Ada akan tuduhan, tudingan miring dan lain-lain.
Pada pemilih maupun pada partai.
Tapi punya gaya main yang menurut gua melengkapi skuad Prawira.
Kami juga sosialisasi di media sosial.
Kedua, alokasikan sebagian besar uang pada investasi, seperti membeli lahan baru,
Ada bakpia yang ukuran kecil, ada bakpia yang ukurannya lebih besar. Itu kenapa?
Suhunya mencapai berapa coba?
Itu yang kami selaraskan dengan teman-teman Pemda untuk tingkat provinsi ataupun tingkat kabupaten kota.
Itu menurut gue Dewa United cukup beruntung ketika.
Artinya mereka yang muda, yang dia sering berhutang.
Sementara kasus korupsinya kan soal jual beli jabatan.
Sebetulnya adalah generasi yang sebetulnya overburden gitu ya.
Kandidat MVP nih, siapa aja yang kira-kira.
Supaya koperasi kita itu bisa masuk di dalam era digital ekonomi dengan mulus dan juga memberi manfaat.
Cara makannya, kemudian cara berjalannya, cara membereskan kamarnya, semuanya sudah lebih baik ya.
Jadi ini adalah salah satu modal atau upaya di mana suami istri bisa hidup dengan berdamai juga.
Salah satu leker yang terkenal di Solo adalah leker Gajahan Fatoni.
Kemudian juga korban pelajar yang mengikuti pariwisata.
Rematch UPH lawan ITHB ya. Nah, bisa jadi.
Ya, dia harus dalam, oleh sebab itu perlu diawasi.
Apalagi kalau misalnya kalau kita lihat bahwa para pesepeda yang road bike ini.
Ya mungkin secara pengalaman mereka belum.
Tapi memang kemarin sih menitnya gak banyak juga.
Adalah area yang khusus untuk Anda karena memang membutuhkan kekuatan fisik dan juga yang pasti tetap harus have fun.
Akan turut mendorong kinerja pertumbuhan ekonomi nasional.
Lebih punya karakter bermain menurut gue.
Vincent, Pras, Agassi, Yesaya.
Karena dia kapten tim, kemudian juga selama ini menjadi komandan di lini pertahanan kita.
Booster lah untuk anak anak Bima Perkasa.
Jadi ya gue harap dari pemain-pemain lainnya juga bisa.
Yang ideal itu zaman Rasulullah dan Khulafaur Rasyidin.
Momen apa tuh yang bikin lu kayaknya, ini kayaknya gue pengen nerusin basket terus nih.
Jauh tinggi ya. Jauh banget cuy.
Masih ada pekerjaan menanti.
Ada di rumah tuh ada sekitar.
Pakar komunikasi politik Emrus Sihombing menyebut,
Itu kemudian dia secara nggak langsung terus jadi tahu, oh di sini ternyata jalur bisnya bagus.
Kemudian ada banjir limpasan dari sungai dan lain sebagainya.
Salah satunya karena penggunaan body lotion ya, yang pernah direkomenin teman, ternyata di aku kandungannya nggak cocok buat jadi iritasi.
Untungnya nyokap gue, enggak usah, udah dia isi aja.
Itu bisa naik di atas 15% per tahunnya untuk yang kampus negeri gitu ya.
Imunisasi itu harus dilengkapi dulu.
Menyusuri kompleks ruko di Jalan Lautze, Sawah Besar, Jakarta Pusat,
Serta memudahkan anggotanya mengakses pelayanan koperasi.
Warnanya akan berubah menjadi merah oranye seperti punya Inang ini.
Enggak kan? Tapi dia passing.
Maka itu saya sampaikan resmi bahwa benar menerima transferan untuk bantuan bencana alam.
Kalau tidak dievaluasi tentunya ya tidak akan ada bentuk komunikasi yang efektif dengan nasabah.
Guna mencegah potensi penyakit kulit lainnya.
Pastinya ada nervous-nervous dikit dan apalah.
Jarak dari buka puasa ke imsaknya itu untuk sahurnya itu kan deket banget ya.
Terus dia ngebantu juga defense di Borneo.
Dan mereka menunjukkan kalau ya gue layak buat di timnas gitu kan.
Sangat tinggi yang pernah tercatat secara global.
Belum di beton, ini cukup menyulitkan.
Demi pendidikan tinggi anak? Kita akan bahas bersama narasumber pada pagi hari ini.
Kimia udah duluan atau lu barengan berarti lu pas?
Stephen Hurt dan Jalen Richardson selalu perform, itu masalahnya tinggal bagaimana lokalnya dan Nick Wiggins aja sih.
Bjorka pasti akan dapat pengetahuan ya.
Salah satunya mengalir ke Partai Nasdem senilai miliaran rupiah.
Cuma secara sepanjang pertandingan memang Prawira Bandung udah unggul di game pertama.
Gue bisa di pelatih Kak Agung.
Karena memang kita akan membicarakan yaitu tentang masalah perempuan.
Dan buat developing countries, kita yang paling tinggi sebenarnya.
Soalnya kemarin menurut gua Hang Tuah.
Alpukat ini dijual dengan harga Rp20.000 hingga Rp30.000 tergantung dari ukurannya.
Untuk ya pemain-pemain yang boleh dibilang nanggung lah.
Karena saksi biasanya lupa ciri-ciri pelaku, tidak ingat bagaimana rupa pelaku, tapi CCTV itu sangat membantu.
Pamjaya telah membuat reservoir komunal atau bak penampung aliran air.
Serta acuan usia menjadi perhatian penting yang akan disampaikan ke rumah produksi.
Jadi ada produk-produk yang
Ya, missing missing link lah menurut gue yang masih perlu disatuin antara pemain asing.
Mungkin dengerinnya di pertengahan podcast kita bisa dimundurin ke awal-awal.
Tapi yang penting harus minimal harus ada gitu.
Tapi karena kita nggak pada makan, mereka toleran juga mengganti baknya itu menjadi bukan babi.
Karena memang sekarang terminal areanya dimanfaatkan dengan berbagai macam tenan-tenan.
Iya, yang harusnya dia yang beberapa kali.
Zelda Desanim, panggap semnida, Calcinasoyo.
Justin Brownlee kebuka passing tembak.
Dia bisa konsisten. Bahkan kalau misalkan dia di season udah bisa jadi starter pun juga.
Hingga kini setidaknya sudah ada 4 generasi perajin keramik.
Sepatu Ragil tuh kalau nggak salah dia Paul George yang.
Dengan demikian, Bursa Efek Indonesia optimis akan prospek IHSG.
Nah, jadi kalau kita bicara soal pemilu itu adalah masa depan Indonesia gitu.
Seharga 5.000 flat untuk semua relasi.
Pulau Lombok di Nusa Tenggara Barat terus bersolek mengembangkan sektor pariwisata.
Tapi bisa juga ada yang bahkan hari liburnya tuh di hari-hari biasa dan seterusnya.
Diharapkan pengunjung bisa tetap berwisata dengan protokol ketat.
Ini yang paling hulu, yang paling penting.
Pengajuan penyelidikan Diabetes kini telah ditutup dan tanggal penyerahan laporan akhir belum diumumkan.
Ia memulai usaha pembuatan bakpia setelah meninggalkan pekerjaan di tempat pembuatan bakpia di kawasan Keparaan, Kota Yogyakarta.
Semua ini untuk mewujudkan pengalaman belanja.
Kalau tadi mungkin hanya 20, 60 orang itu sudah terselamatkan semua kan.
Kalau dari lu, Bu, atau Sen, ada tim lain yang lu jadi catatan? Siapa?
Gue rasa dia benar-benar.
Abis selesai aku main di 5
Nah, tiga aspek, misalnya kita lihat dari fokus ya, sisi pesepedanya, cyclist.
Dan mereka yang tinggal di pedesaan dan terpencil di Australia.
Minta pergantian kartu SIM dengan menggunakan KTP aspal.
Doa, zikir, semua ayat-ayat, hadisnya.
Musim lalu bahkan Final Four aja nggak masuk gitu ya.
Bagaimana mencegah berbagai masalah medis yang disebabkan oleh berkurangnya kemampuan regenerasi tulang ini dan terapi apa yang bisa dilakukan?
Kalau sebelumnya ada Besovic, dan Besovic itu kelihatan banget nih secara defense tadi yang udah Abo ulas itu.
Oh, di basket. Di basketnya susah sih. Karena kan ya tau lah kita ke Amerika ketemunya. Yep.
Pelan-pelan mereka mencoba membangun komunitas, membangun fanatisme ke timnya sendiri gitu.
Nggak perlu yang harus gimana-gimana.
PJ bisa dibilang untuk 3 sampai 5 tahun ke depan.
Sama kadang-kadang kan untuk kostum itu ada tadi disebutin.
Gue tanya gitu. Lah, kok Mas tau clip on segala macam?
Legislatif itu 2000 di bulan April.
Gua rasa Ikram lebih.
tim jelajah nusa terdiri atas dinas pariwisata dan kebudayaan provinsi jawa tenggara
Kan mau datang dia.
Ini kenaikan angkanya sekitar 0,5%.
Dari masing-masing tim ada Prastawa dan Widianta Putra Teja yang.
Kalau misalnya memang nggak bisa mempertahankan atau.
Tapi pada dasarnya momen yang paling krusial misalnya seperti saat terjadinya gol Ferrari.
Ca ya, sekarang mah udah tinggal jalanin aja lah ya.
Dan sekarang di pertandingan 3 ini gue masih berusaha mencerna sih, Bo. Kalau dari lu gimana, Bo?
Kan ini bakalan jadi season pertama kalau misalkan dia jadi starter ya.
Dia tuh kadang-kadang.
Lebih mengutamakan untuk mengecarkan vaksinasi massal. Padahal
Apa ya, kasih ulasan lah ya.
Untuk nembus deretan pemain utamanya gitu.
Di situ sih kalau menurut gue Prawira.
Kayak tahun 69 70-an.
Gua rasa kemarin sih di game terakhir udah gak ada nama Devondrick ya.
Apalagi di kuarter ketiga atau kuarter 4 ya. Widhi tuh asis sama poinnya.
Yang mampu membawa ekonomi Indonesia bertahan.
Dan ternyata saya sangat enjoy.
Seperti mungkin ada taksi, bus, kemudian juga kayak tadi misalkan angkot ya.
Karena jika orang tua tidak mempersiapkan dan juga tidak mau untuk mengubah tata cara pengelolaan keuangannya,
Mungkin bergeser sedikit ke.
Memiliki 4,71 orang anggota rumah tangga.
Pakaian putih-putih saya berikan semua, baik yang laki maupun yang perempuan.
Untuk meneruskan warisan rasa sang kakek.
Cuma satu orang yang percaya gitu.
Karena kemampuan APBD ini mereka terbatas.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ini sangat penting menurut gue bagi semua tim di IBL.
Nanti sebetulnya pada usia berapa sih dok kemampuan regenerasi tulang kita?
Januari. Kita langsung take 3 episode beruntun. Maraton. Maraton menyambut IBL 2024 2024 ya betul. 2024. Ya, di episode
Mungkin desainer A udah langsung karena tahu badan saya.
Dia agak kurang ya. Jadi mungkin itu di.
Bram salah satu pemain.
Digeser ke tugasnya ke.
Lu mikir Rocky-nya sekarang ya emang udah terkenal.
Berkat rekaman CCTV yang menjadi viral ini, warga berhasil meringkus kedua tersangka.
Juga dilaporkan adanya kesenjangan gaji itu masih cukup serius.
Kamu mau kerja keras atau kamu mau malas-malasan? Heeh.
Mereka merancang itu supaya dia datang ke situ aja gitu.
Jadi terbuat dari roti gandum yang dibakar.
Membebaskan kewajiban karantina bagi mereka yang masuk ke Korea Selatan.
Di sini Gibran memang dia mengambil panggung dalam tanda petik karena di akhir cerita dia mengatakan bahwa dia adalah representasi anak muda.
Itu di dalam timnya bagus sih harusnya SM fine fine aja sih. Kalau menurut gue ya sejauh ini kayak gitu sih.
Sampai crucial time kemarin pun offense dia yang ngambil.
Nah, persoalannya sekarang itu, ini tidak hanya Jakarta ya, di daerah itu banyak terminal-terminal yang dulunya di pusat kota.
Ada 53 jenis merchandise yang akan diproduksi.
Maksud saya tidak memerlukan effort banyak tapi dapat engagementnya besar.
Tidak merencanakan, vaksin ini berubah tiap hari.
Itu menyebabkan terjadi misal contoh.
Jadi ya mereka sudah bertarung dengan sekuat tenaga sampai.
Itu yang akan jadi problem mereka ya. Walaupun ya yang main juga Tyler Robinson udah pernah main juga.
Kalau misalnya form shootingnya mungkin bisa diasah dengan seiring waktu gitu.
Langsung saja kita tuangkan ya.
Dua dari empat Khulafaur Rasyidin itu mati terbunuh.
Tersedia pula area food court yang cukup luas.
Kayak gelangnya ini ya, kayak gelangnya James ya.
Warga yang buta aksara atau 6,
Tapi ini harus dibahas lebih dalam lagi ya.
Cairan sama airway breathing circulation tetap dilengkapi ya.
Soalnya kan aku kan nggak enakan gitu.
Membagi-bagi gula, kemudian juga beras, dan kemudian uang.
Bagus karena ada lu sama Vanessa kayaknya ya.
Cara melihatnya adalah evaluasi kesehatan keuangan.
Ahlussunnah dan Syiah. Ya.
Soalnya kan alumni Coke, Sandi kan tsm.
Tadi ya gue tau lah di dua game awal.
Satu porsi ayam balsem di Jalan Sultan Agung, Kota Bandung, Jawa Barat ini dijual mulai dari Rp19.000.
Membagi apa yang kami tahu.
Enak tuh. Oke, baiklah. Ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya.
Di season selanjutnya bakalan seperti apa.
Membaca situasi ya terutama gitu.
Sudah tak asing dengan konten kucing gemas berbalut kostum unik ini?
Katakanlah komunitas atau diaspora Tionghoa Indonesia yang ada di Melbourne.
Yes, benar. Nih gamesnya kayak Tonight Show, Cak.
Biarpun kemarin udah sempat bicara IKN di istana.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
Tapi bedanya ayam balsem disajikan berkuah.
Satu jenis barang atau merek, melainkan beragam jenis barang, mulai dari perlengkapan dapur dan.
Dan berusaha mencari para pemain dan ofisial.
Soalnya kalau kita lihat kan Q Cotton boleh dibilang pemain yang cukup lama juga di Hang Tuah gitu.
Kalau melihat polanya begitu ya.
Umurnya 97 juga kalau nggak salah ya.
Namun tersebar di 5.013 titik layanan publik sejak 4 April sampai 28 April mendatang.
Terus di PSKD gimana? Pas lagi pertama kali masuk kan di situ kan basketnya cukup oke juga.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Karena sepeda MTB pun ya itu bisa 40 km per jam.
Nomor dua adalah testing, tracing, dan isolasi.
Kalau di area backcourt gue nggak terlalu pusing lah. Ada Brandon, Yuda, ada Hanzo.
Ada beberapa hal yang ke depannya kita akan
Jumlahnya. Padahal di balik itu sangat besar, kurang lebih 30% sebenarnya.
Untuk masuk ke playoff.
Jadi yang jelas itu secara jangka pendek.
Iya, singkat Pak, terkait dengan tips bagaimana kita terhindar dari kasus kejahatan digital.
Kurang lebih masuk dalam kategori dark horse versi kita ya gitu.
Saya nggak pernah minta dan juga yang bersangkutan tidak minta.
Cuman kalau model biasanya nanti.
Yang paling apa dijadikan acuan.
Jadinya semua pemain pengen nunjukin, semua pemain fighting. Iya.
Jadi Gambir itu buat saya itu pintu gerbang gitu.
Dia bisa ngebantu di offense dan defense.
Ketertarikan dan juga minat masyarakat dalam menggunakan transportasi umum ini.
Pada bulan Mei, pemerintah meluncurkan penyelidikan parlemen mengenai diabetes.
Mas Niti, demikian ia biasa dipanggil, ditunjuk mendiang Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Durian ini dikenal sebagai durian termahal dan mampu berbuah tanpa mengenal musim.
Aspak juga kan orang utara sama barat gitu kan.
Pelita Jaya masuk di grup A dan di grup B di kualifikasi ini, berbeda grup. Prawira satu grup.
Membuat pemerintah yakin Indonesia siap memasuki masa transisi pandemi ke endemi pada 17 Mei lalu.
Oh iya. Oh iya. Selain tergencet, tergencet deadline juga ya. Benar, benar, benar.
Perpaduan rasa gurih dan asam didapat dari aneka rempah-rempah seperti kunyit, daun kemangi,
Terus kemudian akhirnya diganti dengan Stephen Hart dan juga Andrew Wiggins.
Itu ada jaminan kalau memang bisa dibuktikan bahwa itu akibat kecerobohan atau kelalaian atau tindak kriminal.
Yang lain, jadi harus diperiksa. Kemudian ada yang merasa tubuhnya makin pendek. Nah, yang paling ditakuti itu adalah tulang.
Ia menyadari dirinya gaptek alias gagap teknologi.
Sementara seluruh elemen politik akan disibukkan dengan konsentrasi tanggal 19 Oktober.
Nah ini kan juga biasanya kan kayak gini, Mbak.
Tetapi kan kita tidak boleh mengatakan tidak dana.
Dan juga modifikasi motor antik.
Karena biar bagaimanapun Anda tahu ya.
Jadi tidak tahu kan ini aliran dana untuk dari mana.
Gakuran tuh baju SM sekolah Jepang.
Lebih ke W.
Mereka langsung menyantap semua makanan yang tersaji di dalamnya.
Ada pendapat tentang Devon Van Oostrum.
Mas Fahmi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam ini.
Cara kerja perangkat ini dengan menggunakan jaringan Bluetooth pada smartphone yang terkoneksi dengan sebuah perangkat yang telah dirakit pada sepeda motor.
Ini paling ini gerakan gitu aja.
Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.
Dan yang kedua adalah untuk memenuhi kebutuhan nutrisinya itu sendiri.
Karena apa? IKN itu adalah salah satu proyek nasional.
Jadi saya keluar dari semuanya ini.
Ada petugas yang standby di peron, terus di dalam kereta juga kami sudah memberikan himbauan.
Nah, jadi Galombang ini memang gerakannya mirip sekali dengan pencak silat. Iya, Pak.
Ini ngaduknya juga usaha banget karena dari cabenya sendiri aja udah 30 kilo.
Kayaknya dia bisa ikut dunk contest di.
Negatif dari perang termasuk perang Israel-Palestina adalah kenaikan harga barang-barang berupa energi dan menguatnya.
Ia juga banyak mengalami penugasan di daerah operasi seperti Timor Timur, Aceh, dan Poso.
Tentunya ketika pemain-pemain muda mereka berlatih bersama banyak pemain asing.
Dewa dengan ada supporter sebanyak itu kan.
Baru kemudian tahun 1873 ditambah lagi 60 km.
Memimpin pemberantasan korupsi secara langsung.
Tadi kita pengen yang langsung semuanya ibu.
Kalau misalnya nanti pada 2024 ini benar-benar terjadi bencana alam ya.
Pasti bakalan seru karena.
Dan saya berkeyakinan bahwa sekali ini PBB mampu melampaui batas 4% itu.
Walaupun sebenarnya ada Abraham Hans juga yang juga bagus ketika di beberapa game dan sempat dagger juga di game terakhir.
Katanya gue pernah nonton juga, memang si Kenneth Romley ini sebenarnya harusnya point guard murni.
Cuman ya memang kalau gue melihat dia butuh apa ya?
Negara-negara maju kemudian mengurangi
Tapi kalau misalnya ngomong-ngomong soal makan dan lain sebagainya di sana, tapi susah nggak sih Mbak untuk mendapatkan makanan?
Dan sebenarnya menjadi ketua partai itu lebih banyak pengorbanan sebenarnya.
Boleh dibilangnya dia di luar tiga angka dia nembak bagus.
Kalau kita ngomong dampak kerugian, mungkin kita bisa melihat lingkungan di sini hancur, hancur ya betul.
Tidak menggunakan transportasi umum.
Dua pemain yang bisa dibilang size-nya kecil semua ya.
Dengan hadirnya si Salamena sama si Lobu tentunya pastinya jadinya nggak 8 pemain aja yang main gitu.
Di SMP Kolese Santo Yusuf pas aku SMP, jadi di situ tuh boomingnya basket. Jadi aku ngeliat sehari-hari ya orang-orang pada main basket, ya mau gimana lagi kan.
Gitu di sisi offense. Gua harap dari pemain lokalnya bisa sangat membantu si Randy Bell gitu, karena ketika Prawira punya defense.
Salah satu kuda hitam juga karena.
Nah, ini berarti fakta itu karena didirikan di Melbourne.
Iya. Nitip temen sih di Jepang.
Obat yang disetujui oleh FDA belum tentu disetujui oleh BPOM, belum setuju.
Dan yang terakhir tips dari saya untuk yang punya side job itu banyak-banyak membuka mata dan peluang lah kira-kira.
Bagaimana caranya saya untuk mengembalikan itu menjadi aset kembali, jadi nilai lagi buat saya gitu. Jadi
Bagaimana Mbak Tika dari media sosial bisa
Lindungi diri dengan payung, topi, kacamata hitam kalau ada.
Kalau yang satu ini, tempat makannya didesain tampak jadul.
Sudah empat besar di tingkat Asia.
Karena dia kan rotasinya cepet banget tuh.
Salah satu yang mencoba kemampuan robot catur ini adalah pecatur Indonesia bergelar Woman FIDE Master Diajeng Theresa Singgih.
Olimpia Milano seperti tadi kita sempat singgung juga.
Baskonia lawan Real Madrid.
Karena kamu bisa butuh AC, butuh air cooler, butuh kipas angin.
Masih terlalu kecil, masih too small dan.
Bisa jadi bumerang untuk Rans juga atau gimana tuh Cen kalau lu ngeliatnya, Cen? Ya.
Adapun paling pakai cuma seminggu sekali gitu kan.
Seperti mau berangkat haji itu berangkat umroh gitu.
Karena saat ini sedang berlangsung.
Tapi di tahun-tahun berikutnya, yuk kita sama-sama, kami yang nasional juga disupport juga untuk pembiayaan.
Dan meningkatkan transparansi dalam berbisnis.
Menurut gue sih agak cukup berat ya kalau minta warga Solo.
Namun kegiatan tersebut kini meredup.
Seringkali kan klik ini kan masih dari untuk sifatnya riwayat transaksi perbankan.
Kemudian dia berusaha mengontak HK yang memberi perintah ke dia sebelumnya.
Karena secara offense Pandu bukan seorang eksekutor juga.
Dan sentimennya tetap positif misalnya.
Tim yang akan sangat menarik.
Jelas dengan penuh dukungan dari supporter.
Bareng siapa? Yang cewek itu?
Terus naik turun memang seperti itu.
Mau apa, bukan kritik, mau ngasih PR buat mereka apa gitu.
Mungkin lebih di senior dulu, gue setuju dengan.
pokoknya tadi beberapa kali aja ejected ya
Memasarkannya melalui e-commerce dan media sosial. Sebagai seorang pemula, bisnis jasa rental baju.
Bisa main di ya penetrasi-penetrasi lah dengan tinggi badannya dan besar badannya gitu.
Apa sih? Pade, Pade. Lho, kene kene lho, kene.
Dalam hal ini kami Pemprov DKI Jakarta menyambut baik atas aduan tersebut.
Seluruh anak-anak yang ada di SD dan SMP semuanya tercakup.
Komite Nasional Keselamatan Transportasi KNKT.
Oke, dan audit lingkungan juga perlu dilakukan agar lagi-lagi ini tidak terulang kembali di daerah lain.
Ternyata di sini netizen itu melihat itu lebih ke agresi yang.
Terus karena ada covid kan tambah setahun kan.
Thailand ya kalau nggak salah lawan apa gitu.
Willy Hernangomez ini bisa menjadi.
Kalau gue ngelihatnya dengan adanya si pemain asing ini.
Memastikan ketersediaan stok vaksin bukanlah tugas yang mudah.
Dan kita juga saat ini menyaksikan ada iring-iringan.
Kalau ada barang yang langka banget nilainya ini.
Dan konsepnya kan masih kepenjaraan waktu itu.
Jadi kalau dia tidak enjoy, biasanya dia akan tidak melakukan itu dengan senang hati. Dan kalau orang tidak melakukan dengan senang hati, sepertinya sih.
Gue pribadi yang nyaksiin langsung di MH memang.
Tiga lapas di Nusa Kambangan. Sebelumnya kami rencanakan lima.
Satria Muda tuh walaupun menang 2 game, tapi menangnya tidak meyakinkan.
Nah, ini biasanya sulit sekali mendapatkan konsensus karena tadi partai politik kita ini sudah punya hitungannya masing-masing.
Kali ini ada kuliner olahan ayam yang dipadukan dengan sambal super pedas.
Dari target 208 juta orang untuk mencapai herd immunity.
Di sportifnya ya, kalau memang dia perlu alat bantu napas.
Tapi memang kemarin sih menitnya gak banyak juga.
Untuk sosok Pak Hasan untuk mengakses teman-teman di sini.
Yang dibuat oleh berbagai organisasi dan penyedia layanan kesehatan.
Nanti akan melihat jalan yang kecil.
Keluar informasi ini atau bocor berarti yang bertanggung jawab kalian.
Sementara orang-orang yang lamanya ini nih, kita kan selalu lihat kalau SM pasti Rogun.
Yang ada, soalnya gue beberapa udah pernah nonton, jadi udah bisa ngeliat.
Bioskop di kawasan ini. Bioskop itu adalah Nirwana, Taman Hiburan, Ramayana, dan Cahaya.
Tapi mungkin tidak ketertarikan dia dengan isu yang terjadi di Indonesia.
Oh, tapi gue mau ini sih, mau.
Pembubaran partai politik itu hanya bisa diajukan oleh presiden.
Yang dipaksa untuk kasarnya.
Itu apa? Itu juga disisipkan. Apa yang bukan merupakan tindak pidana penyerangan, penghinaan.
Cukup gede juga lah 1-2 tahun terakhir gitu kan.
Dapat terisolasi dan bahkan tidak menyadari.
Reza pun udah pernah bilang bahwa Vildan nih harus lebih pede lagi di offense.
Jadi kita akan bahas tentang kesiapan tim Di IBL 2024 ini. Betul.
Nah, ini juga bangunan di atas ini kita nggak pakai kubah.
Walaupun tidak se eksplosif dulu gitu.
SMP kelas 6, nah itu gue udah mulai.
Yang kuda hitam ya dalam tanda kutip.
Jadi kalau pesepeda, sepeda apa pun gitu ya, itu masuknya di jalur kiri.
Itu dua tim. Yang terakhir mungkin ini akan.
Saya sempat terkejut melihat puluhan hewan ternak sibuk mencari makan di TPA ini.
Selama pertandingan itu bukan resmi, entah mungkin sparring atau apa sih, moto-moto aja.
Lepasin scholarship-nya, dia harus.
Indonesia, khususnya di kawasan pantai timur Sumatera.
Tapi kalau war tiketnya sih juga sudah ada.
Tier 1 sampai tier 3 kan itu urutan yang paling efektif.
Dosen psikologi Universitas Muhammadiyah Purwokerto melihat.
Karena memang kita tahu bahwa LRT ini adalah salah satu transportasi.
Derby Jerman sih antara Alba Berlin.
Nah, ini saya lagi coba untuk mengolah bikin sambal dower.
Dikutip dari laman Kementerian Kesehatan, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit,
Jadi kalian sebenarnya kalau ada event basket, kalau kalian punya peralatan yang cukup memadai.
Musim depan. Kalau lu ngeliatnya gimana?
Itu kita sudah sempat membuat karya-karya yang dilakukan di Bali.
Maka harus disediakan kita nyebutnya tie element atau.
Misalnya memegang dan mengalokasikan benda-benda dengan penuh perhatian.
Yang bisa nembak, bisa versatile juga, bisa dribble dan lain-lain.
Cuman ya satu lagi mungkin beberapa big man kayak si Patrick Nicholas atau Prigo itu kan mereka lebih.
Memang ketika sesuatu itu sudah menjadi sejarah.
Ketika Kementerian Sosial yang merupakan lawan dari paslon 02 begitu ya.
Bahkan bisa sampai di atas 1 miliar.
Kalau tidak salah ya. 10 tahun? Ya, 10 tahun. 2004.
Jadi sesuatu yang viral itu kan lebih mudah dilihat orang kan gitu. Terus.
Karena sampah yang dihasilkan sekitar 18 ton per hari ini butuh mesin-mesin untuk pemilahan, pengangkutan, dan sebagainya.
Nggak terlalu maksa karena mereka mungkin tahu ya.
Dalam melakukan pembinaan terhadap para narapidana.
Kenapa sejak awal, sekali lagi Pak, kenapa tidak diantisipasi sih Pak Menkes?
Jadi masih ada waktu.
Presiden itu bisa diimpeach oleh MPR. MPR.
Tadi juga banyak kegiatan yang dibuka seperti Who Wants to be a Journalist.
Oke, Rp450.000 per bulan itu untuk jatah berapa kali makan, Mas, dalam satu minggu?
Much. I missed a few like bins, so I

Berdasarkan data cakupan vaksin 3 Juni 2022,
Kalau Promise nggak cedera parah di bola.
Kalau di Prawira sih mungkin akan.
Di SMA 3 Sukabumi. Jadi waktu itu liburan kan. Maksudnya libur lah, libur sekolah.
Cuman mereka menambah beberapa rookie aja.
Dari 2,51 jiwa orang yang datang ke sana.

Dan itu dijual di Ballroom Sense, restoran Mangga Dua kalau nggak salah.
Begibung ini misalnya, makan bersama.
Wah, ini nggak bisa nih. Kayaknya kita harus ke depannya.
Sisanya Pras, Arigi, Dede sama Yesaya tuh.
Semoga tidak ada lagi ketertinggalan dalam buta aksara.
Siapa sih yang tega ya?
Berarti dari pihak PO ataupun pihak rental kendaraan tersebut tidak melakukan rem cek.
Nah, yang bikin gua kurius.
Kita sudah mencoba mengkoordinasikan.
Buat dia kayak agak agak kurang gitu.
Agar nantinya pada saat sudah usia lanjut ini tidak terkena osteoporosis ini, dok.
mas lurah niti pawoko
Tapi kalau Yonatan udah di beberapa kali sih dikasih kesempatan.
Dan itu akhirnya memaksa mereka untuk kemudian.
Bisa jadi kita agak down secara mental atau agak keberatan secara fisik.
Karena kan selama ini dia tidak terinformasi gitu.
Reza itu bermain baik selama putaran
Durasinya minimal 1 jam.
Untuk bisa Indonesia membawa bukan hanya suara nasional,
Betul, happy birthday buat diri kita sendiri.
Secara idealnya mereka berlatih dan juga bermain.
Tapi permasalahannya Ghana ini secara fisik kemudian ya gini secara fisik itu sangat luar biasa, sangat bagus ya.
Ya petanda buruk untuk Prawira Bandung gitu.
Iya, kayak SMP kelas 3 kan ada libur dulu tuh sebelum masuk SMA. Nah, di situ baru main basket.
Kalau nggak salah FIBA nya ada kesalahan ngurus atau apa gitu. Jadi kayak FIBA minta.
Udah jatuh cintanya ke bola duluan ya.
Baik, jangan sampai gagal bayar.
Kita butuh alat-alat yang bisa menopang apa yang kita lakukan.
Ya makanya kelihatan banget tuh. Emang dia mau.
Bang Ferry tidak bisa mendengar suara saya tampaknya.
Di situ juga banyak dari orang-orang dari berbagai negara sebenarnya.
Tapi ya menurut gue Aldi jadi sosok yang penting buat PJ gitu.
Cool cool juga nih. Bagus, bagus. Kadang yang dipakai Wendi Cagur cool juga kan kayak gitu Iya, bagus. Iya, cool juga.
Berkeliling dan bernostalgia di Pasar Baru, tak lengkap rasanya bila tak mencicipi kuliner legendarisnya.
Namun karena alasan keamanan, Presiden akhirnya hanya menerima audiensi.
Karena memang bukan hanya kemenangan, tapi secara gameplay mungkin.
Lihat nih pemain, apakah pemain kita memiliki mental itu.
Saya, teman-teman mendapatkan pesanan banyak.
jadi salah komen salah fokus nih makanya nonton nonton komen komen ya jadi kemarin akhirnya sih
Sampai ketemu lagi di next episode ya, guys.
Kemudian dia filterisasi hanya area yang sudah bertiket saja gitu. Itu kita juga sudah ada.
Itu pasti akan mempengaruhi produktivitas kita.
Lu pemain asing belum ada satu lagi gitu, cuma pemain asing cuma dua.
Mudah-mudahan bisa support.
Bisa jadi salah satu yang dicoba untuk timnas berikutnya sih. Itu Dava. Satu lagi.
Diaspora Indonesia di Amerika Serikat begitu ya.
Ya aku cuma ya alhamdulillah senang sekali biar viral di mana-mana udah tahu semua.
Dan friendship ini untuk tukar pikiran.
Tapi dengan munculnya seorang.
Terutama berasal dari berbagai macam latar belakang.
Dan dikenain ban kan 25 juta juga.
Draft rookie ini BPJ menang gitu.
Bahkan di Satria Bengawan Solo ada Nuke sama ini kan.
Bahkan ada pula penumpang yang terpaksa harus menginap di masjid stasiun karena terjebak banjir.
Dengan situasi yang tanpa cedera ya. Semoga ini bisa jadi semacam apa ya, semacam jawaban gini dari
Di SEA Games atau di Australia mereka bisa lihat gitu.
Tetapi harus tetap sesuai porsinya, artinya tidak berlebih.
Kue ini dibungkus dengan daun kelapa muda.
Terus ada sekarang muncul Partai Umat gitu ya.
Nah, itu anggarannya sudah ditransfer oleh Kementerian Keuangan ke masing-masing provinsi.
Selama itu masih cuma ankle doang sih.
Nah, itu dia masalahnya.
Karena tempat duduknya banyak sini, terus adem, terus juga banyak jajanannya, terus juga di dalam karena ini baru direnov, jadi banyak yang bisa dilihat-lihat juga.
Sangat membantu lembaga pemasyarakatan.
Faktor kunci juga ya untuk Olimpia Milan.
Nah, di Jawa itu tertolong dengan adanya tol Trans Jawa terhubungkan.
Naturalisasi itu sebetulnya privilege.
pg nya sama pasti tetap main main tanpa pemain asing pemain asing ya lokal doang
Pak, itu soal ASN yang dia nggak dilantik gitu kan.
Masih bersama gue Vincent Manahem, Abu Christian, dan juga kapten dari Halo Basket.
Saya kaget loh, ada banyak sapi di sini.
Ya memang ini cukup apa.
Selain itu, seniman Yan Deking khusus didatangkan dari Indonesia untuk tampil.
Saat Trans bermain tuh nggak ada yang bisa gantiin.
Which is udah paling banyak dari yang lain.
Tapi ruang untuk investasi semakin lama semakin diperbesar gitu.
Dari segi big man-nya.
Pada malam Basi Kambang, digelar pula prosesi Badampeng.
Saya sekolah di sebuah madrasah dan madrasah itu dikelola orang PSI.
Strength speed yang dia punya tuh bisa jadi advantage buat Bumi Borneo.
Next nanti kita bakal take mungkin ya sebelum FIBA Asia Cup ya.
Karena ada tugas yang lebih penting yang harus dikerjakan oleh Bapak Presiden.
Dan dengan hadirnya Fernando.
Akibatnya, PT Kereta Api menghentikan seluruh aktivitas keberangkatan dan kedatangan kereta api.
Penyumbang, donatur-donatur di sini.
Berarti secara nggak langsung si.
Kita akhirnya saya apa decide untuk.
Poin utamanya dari pergantian pemain ini adalah ketiga pemain yang baru ini menurut gua sudah mengetahui porsi dan perannya sih seperti apa gitu di lapangan.
Kalau melihat rencana ini artinya kembali lagi ke awal, kembali lagi ke marwahnya Stasiun Gambir.
Kostum yang dibuat kemudian akan diuji langsung.
Dengan semangatnya, dengan fisiknya juga, mentalnya walaupun masih perlu dibentuk lagi.
Apabila sudah terjadi demam.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan,
Ya dibanding Vira ya. Soalnya kan lu main.
Ia bahkan masih sempat mengenali kejayaan bakpia Taman.
Dan emangnya ya itu, tapi ada plus minus lah.
Lapangannya bagus banget ya? Apa, oh enak banget sih. Oh punya Mural-muralnya ya? Iya.
Apalagi hampir pasti lebih dari separuh jumlah perokok di Indonesia.
Kita harus, di situlah kreativitas para pimpinan, Kakanwil, Kadifpas, Kalapas, Karutan.
Terima kasih atas laporan Anda, Mahardika, jurnalis Transmedia.
Pihak kepolisian pun terpaksa harus memasang barikade.
Tak heran, sejak 1980-an pasar ekspor keramik Pleret sudah merambah berbagai negara.
Dan juga pemukiman begitu. Jadi setiap hari sebenarnya pengguna jalan dan juga warga itu.
Tepat di tempat saya berdiri ini, di depan gedung Parlemen Senayan, Jakarta pada akhir 2019 yang lalu,
Dulu pada waktu Undang-Undang Dasar 45 yang lama.
Yang menampung dari air yang dipompa tersebut.
Bukan hanya penyelenggara malah Mbak Ninis.
Apakah akan sustain seperti yang ada di Jepang?
Tafsirnya seperti memberikan cek kosong kepada penegak hukum. Itu. Nah, yang berikutnya supaya ya.
Memimpin sholat asar berjamaah.
Bertemu dengan staf di kebun binatang Taronga Sydney hari ini.
Kalau gue ngeliat sih yang harus digenjot lagi.
Kemudian suportifnya cairan juga harus diberikan.
Turun. Terus di signage juga dalam kereta juga sudah ada.
Jadi kayak anggapannya kalau kita bikin Gundam,
Dan di sini saya katakan, Pak Jokowi.
Iya, aku juga nyari yang di
Serempak, saling melengkapi dan berkelanjutan.
Ya mungkin sekarang 8 menit, 10 menit.
Ya. Nah ini menjadi apa ya, bisa dibilang menjadi daya tambah yang menurut gue cukup baik ya.
Soalnya gue liat Instagram lu emang semuanya begitu kan.
Adi emang akunya karena.
Menghadirkan kader-kader atau dinasti-dinasti yang memang dia anaknya, mohon maaf ya, keturunannya gitu ya.
Hingga pasokan obat yang kurang di pasaran.
Nanti Michael Glover main misalnya kita sebut aja kita siapa cadangannya Safar.
Selamat siang Ibu Sri, apa kabar?
Republik Indonesia sekarang ada di hutan-hutan Sumatera.
Ketika sempat di zone tuh kalau nggak salah di menit kelima, menit keempat.
Tapi mereka justru terkejar dan kalah di pertandingan itu.
Bahkan biasanya ada yang jadi part of identity gitu. Kita nggak cuma sekedar jadi orang profesional.
Apa yang terjadi di masa lalu itu seketika lewat.
Hang Tuah tiba-tiba pindah ke Prawira misal.
Tidak menyarankan untuk pemberian vaksin yang mereknya ini berbeda.
Alhamdulillah kalau masih lancar ya.
Menurut buku berjudul Bakpia, Si Bulat Manis yang Selalu Dicari.
Karena memang masalah dari Dewa United ini adalah kan kedalaman squad ya.
Setelah itu sudah sampai dikuburnya tadi sekitar jam setengah.
Kalau kampus swasta lebih tinggi lagi, bisa di atas 20%.
Pringgo kan salah satu pemain yang cukup komplit juga.
Untuk yang di Kedung Banteng ini kita sedot dengan 6 mesin, yang mana itu alirannya dari Sipon Ngemple, Ngemple Karanganyar.

Jadi artinya dengan kondisi seperti ini, siapa
Apalagi untuk tim, untuk klub, untuk para coaching staff, para pemain juga.
Bagi saya kalau mau menarik ini ke ruang keterlibatan partai.
Setiap hari datang sampahnya, jadi gas metannya mungkin tinggi.
Terminal Jatijajar di Depok.
Itu yang menurut gue bisa jadi salah satu tumpuan juga untuk tim mereka di.
Ya gue harap ini tren yang positif buat PJ.
Tapi ada ini sih, ada beberapa apa?
Gue melihat, oh ini emang yang dicari oleh coach Cacing gitu.
Ya, gue agak sedikit apa ya, melihat kayaknya ada banyak perpindahan pemain NBA ke EuroLeague di tahun ini.
Karena memang cukup bermasalah kalau misalnya Vildan memang ada di lapangan.
Jackson bermain untuk menjaga Julius Bowie, gue nggak.
Jadi berdasarkan website Korean Tourism Organization.
Misalkan jangankan seperti ini, ke pertanian juga udah susah kan sekarang.
Pemerintah-pemerintah di seluruh dunia, termasuk di Australia ini.
Gue juga nggak tahu, tapi perkiraan gue segitu.
Itu dan itu mungkin buat podcast kita kali ini.
Dan harus memiliki asuransi kesehatan salah satunya.
Baik, Putri Damas, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Banyak juga orang mengatakan pada Bung Karno.
Nah, ini student loan bisa berjalan ketika ada kerjasama atau ada koordinasi antara institusi keuangan.
Keterangan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Terus waktu itu pernah tuh kejadian lucu banget, keinget sampai sekarang itu awal main basket kan.

Kalau pertanyaannya lalu berapa nanti di 2029, ya kita perlu hitung kembali gitu ya.
Tapi ya menurut gue perlu ada backupnya sih Samuel Devin ini.
Terus yang mungkin yang lain ya biasanya community.
Dua Basketball Champions League. Jadi besok-besok udah gak ada lagi nih gamenya.
Menurut gue mereka layak untuk maju ke ronde selanjutnya sih.
Hasilnya, sejak pagi ini kerusakan sistem sudah diperbaiki.
Gangguan sinyal seperti biasanya teman-teman.
Saya akan terus berusaha untuk menghubungi berbagai pihak guna memperoleh informasi terkait Rumah Sakit Indonesia dan keselamatan tiga warga negara Indonesia tersebut.
Tidak, saya sudah sampaikan tadi, saya tidak naik motor.
Di sini. Kadang-kadang laki-laki itu hanya duduk diam makan di rumah, semua makanan yang
Solo setelah selesai.
Yuda itu main total 17 menit.
Prawira dalam konferensi persnya mengatakan bahwa mereka tidak akan menambah asing. Jadi ketika
Dulu ketika tahun 2000.
Ya semakin lengkap dan seperti tanpa.
Kalau tidak salah yang 100 juta itu mesti jadi komitmen.
Musim depan bisa jadi milik mereka.
Lokalnya semuanya bau sih ya kayak Yuda gitu. Maksudnya.
Jadi ceritanya dulu masih sekolah di Sukabumi.
Jadi beberapa keterangan dari saksi-saksi di sini memang pada saat kejadian saat itu memang kondisinya lagi hujan sangat deras disertai petir ya.
Yang di rookie recommendation ini dia bisa dapetin salah satu big man yang menurut gue juga cukup versatile, cukup.
Dan hari ini kita akan bahas mungkin luar-luarnya dulu aja ya.
Nggak jadi direvisi undang-undang pemilunya.
Lalu ada Jonathan Motley juga yang gue beberapa kali nonton highlight dia.
Ketiga, kenapa perkara ini begitu lama berputar-putar, bertele-tele.
Tapi kita harapkan semuanya.
Ini dicoba diminimalisasi melalui trading mechanism lebih disiplin.
Itu kan ada setiap klub milih pemain.
Pedagang pun harus putar otak melihat pasar baru sudah tak seramai dulu.
Temanya pun beda-beda setiap tahunnya.
Dan secara beban tim, Daniel tuh megang sangat banyak di preseason ya.
Wih, kalau itu bahasanya lu kurang ya.
Solid sekali di sepanjang.
Angkanya tidak pasti, beberapa miliar.
Namun juga hingga pelosok Papua dan luar negeri seperti Amerika.
Tapi kurang afdol kalau tidak menghadirkan orang ini kayaknya, Bu ya. Iya.
Dua perkara ini harus dilanjutkan dengan cara-cara elegan, apalagi menjelang tahun politik yang akan datang.
Sudah kemarin juga ke Solo, ke Donoyudan 1000 bed.
Dibandingkan nggak ada Jirok tapi ada Tirop di lapangan gitu.
Dan di sini dari tadi beberapa kantong jenazah juga sudah dievakuasi oleh petugas.
Nikola Mirotic gitu. Walaupun ya gue nggak tahu juga ya.
Di Jakarta Berarti nggak pulang lagi gua. Itu kan weekend pasti kan.
Banyak banyak masih banyak missing linknya.
Seperti beberapa kejadian yang terjadi sekarang ini.
Antara lain kerja keras dan jangan pernah menyerah, konsisten dan doa yang tak pernah putus.
Yang kemarin sempat disorot tuh Dewa.
Dari gagasan yang dia munculkan kah?
Karena dia punya size dan punya ability.
Jadi, nah ini yang gue mau tanya, kayaknya ada rame-rame soal polisi skena itu loh. Nah.
Sementara kalau di Indonesia sudah dibuka secara perlahan untuk wisatawan asing ke dalam Indonesia.
Oh iya, kita tahu juga bahwa ini kan masih akan ada beberapa hari ke depan sampai dengan KPU menetapkan hasil akhirnya begitu ya.
Untuk nge-twist supaya kasih sedikit kejutan untuk Irak nantinya.
Ini mulai terjadi sekitar September, Oktober kemarin gitu loh.
Apalagi kalau kita ngelihat squad mereka saat ini.
Nggak boleh pisah itu, masuk dalam kota.
I think it takes into account decision making of all participants, not just one.
Adalah beban atap ataupun lantai atas yang terlalu berat.
Tuh, berarti kakak lu juga nggak atlet banget ya?
Itu kan semacam dipertaruhkan kredibilitasnya gitu.
Namun cenderung kalau kita lihat selama 10 tahun terakhir cenderung positif.
Jadi penuh banyak waktu, jadi dipantau secara panjang sebelumnya.
Pembangunan Pasar Cicadas tahun 1919 tak hanya menjadi daya tarik.
Tapi juga banyak banget hal yang bisa kita beli.
Nggak, gue mainnya 30 detik soalnya. Ya boleh lah.
Tetapi juga suara negara-negara yang ada.
Hingga akhirnya api membesar, terjadi beberapa korban yang mengalami luka-luka dan meninggal dunia.
Setidak-tidaknya untuk memperlambat agar kondisi planet bumi ini tidak makin parah.
Arki apalagi gitu kan secara pengalaman.
Sehingga bisa menyebabkan munculnya lebih parah keratosisnya.
Setelah itulah kita bikin acara 1000 Perempuan Berkebaya itu.
Kalau perlu kita punya kurir sendiri nantinya.
Sekretaris Jenderal Serikat Nelayan Indonesia.
Apalagi kalau sudah dikatakan robot ini dikemas dengan konsep penjualan network marketing.
Ya kita mesti coba dulu semaksimal mungkin.
Dari si Dewa United juga bisa step up gitu.
Ada trik tersendiri mungkin supaya semangat membaca dan menulis ini tertular kepada orang-orang tua lainnya.
Kemungkinan besar akan bisa mengikuti lagi nih BCL di musim depan. Itu sih, Bo.
Iya, itu kan itu juga bagian lah.
Ada tiga aspek harusnya kalau sepeda-sepeda sejati pasti dia tahu tiga aspek ini, gitu ya.
Katakanlah yang paling besar saat ini adalah Instagram dan juga TikTok.
Dalam konferensi persnya itu direktur utama IBL Junas Meridiansyah itu bilang.
Ketika kondisinya mulai tumbuh dan menyebar.
Kalau angkutannya nggak ada, inflasinya bakal tinggi.
Semakin membuat masyarakat tenang.
Apalagi mereka nggak ada pegangan loh. Pegangan dalam artian.
Tarif yang diberlakukan bagi pengguna jasa minimal Rp3.000 dan juga tarif maksimal Rp20.000.
Gue berapa kali gue kemarin lihat Yuda aja.
Misalnya suhu yang tiba-tiba meroket sangat tinggi.

Saya sudah perintahkan Dirjen Pas tadi untuk mengevaluasi lapas-lapas yang tua.
Kami dalam hal ini mencoba mengadopsi beberapa cara belajar baik maupun anak-anak kami.
Isian yang biasa disebut kumbu ini dibuat di atas tungku berbahan bakar kayu.
Kalau berbicara di luar negeri tadi sempat disinggung, study loan ini bukan hal baru.
Selain fokus membangun infrastruktur,
Ya, untuk guard ya. Untuk guard ya. Untuk guard asing, untuk guard seukuran S1.
Selanjutnya, setelah barang kembali kepada pihak penyedia jasa.
Untuk melepas parade 20 pembalap MotoGP.
Kita kalau secara telepatik kita menangkap apa yang dia rasakan, emosinya dia, apa yang dia inginkan gitu ya.
Yang legendaris adalah Karak Mbah Sastro yang mulai diproduksi sebelum 1950-an.
Tapi biasanya hacker tuh melakukan cybercrime.
Jadi memang kalau di rute Commuter Line Jakarta Bogor itu yang paling ramai turun penumpang itu di stasiun Cawang dan juga stasiun Manggarai.
Jadi menambah rasa nikmat dari auk yang sudah ada sejak 1980 ini.
Caca bakal main di salah satu.
Dan juga dari pihak perbankan ikut serta untuk memberikan pemahaman.
Apa yang kayaknya lucu.
Menggunakan gabungan nama jalan dan nomor rumah.
Sekali lagi kita bilang big man mereka udah datang lebih dulu.
Gimana? Sudah siap kita kulineran lagi?
Tim home itu harus nyediain akomodasi loh untuk tim away.
Lagi padahal di quarter 4 akhir ya. Iya.
Karena belum ada yang bahas terlalu dalam di Indonesia.
Statistiknya jadi tinggi di next.
Mudah-mudahan nanti lawan Irak kita bisa.
Di Amerika sih. Di Amerika lah.
Gue nggak tahu kalau pemain asingnya Koko Heru gimana cara komunikasi.
Pemain ini juga selalu konsisten dan.
Beberapa berada di timnas dan juga impactnya juga cukup baik lah.
Atau di game kedua atau ketiga gitu.
Kehadiran mereka untuk memberikan semangat pada siswa lainnya yang takut jarum suntik.
Bella, selamat pagi. Saat ini bagaimana antusiasme warga yang datang untuk melakukan booster vaksinasi di sana?
Kayaknya ya kemarin gue nonton sih SM memang paling tinggi.
Ia telah menambahkan puluhan spesies baru.
Ketinggalan 1-2 poin aja ngejarnya susah payah cuy.
Aulia Wardani, Yudhistira Satria, Jakarta.
Student loan, kalau nggak salah Indonesia sempat punya student loan tahun 90-an.
Gue pertama mungkin dari NSA Mountain Gold.
Hanya ada yang di rumah membersihkan rumahnya.
Walaupun undersize, tapi memang kalau gue lihat.
UMN. Udah pada tahu kan kita episode pertama udah ngomong gimana.
Banyak pemula ini yang tertipu oleh robot trading termasuk forex.
Karena melihat bahwa selama ini.
Sudah mulai melunak ya.
Ya, sebenarnya itu bukan kompetensinya rehab ya, tapi memang kita harus tahu itu nutrisi ya.
Kasus dugaan perundungan siswa sekolah kembali terjadi meski sudah mendapatkan perhatian dari sejumlah pihak terkait.
Nah, justru kami mengharapkan kami dari, terutama dari apa namanya yang penggerak PKBM.
Dengan cara apa ya mungkin kalau memang universitasnya tidak mendukung secara finansial ya mereka terus ini ya maksudnya berlatih terus gitu timnya gitu.
Saya kira itu ya misi dari bersepeda yang happy, healthy, friendly, fun itu udah hilang.
Adalah dimaksudkan untuk mencegah terjadinya kenaikan angka kemiskinan.
Nah, ini yang menjadi dasar kenapa banyak robot itu harus menggandeng broker partner yang mungkin sudah bekerja sama dan seterusnya.
Megawati Soekarno Putri, mantan presiden kelima yang juga ketua umum PDIP.
Apabila nanti dikabulkan, tentunya untuk kebijakan cawapres itu adalah otoritas calon presiden yang nantinya.
Ketika mengakses perawatan spesialis.
Dan tentu saja berdampak pada profesi nelayan.
Serta rekomendasi untuk pihak-pihak terkait.
Sedangkan total dari game itu kan kita ada 14 tim yang bermain di musim ini.
Ya, ini bisa dicontoh oleh tim-tim lain sih menurut gua gitu.
Ketua Mahkamah Agung atau Ketua Mahkamah Konstitusi?
Pria berusia 43 tahun yang menjalani bisnis pembuatan kostum kucing sejak tahun 2000.
Ya, dia lebih fokus kemudian di hacking-hackingnya saja.
Tentunya kan dengan adanya pelatih baru perlu adanya.
Bahkan kita sempat berbincang dengan salah satu penyedia ataupun produsen oksigen paling besar di Indonesia.
Bahkan banyak juga yang meninggal dunia karena tidak mendapatkan bed di rumah sakit akibat keterlambatan penanganan.
Kenapa kemudian Kementerian Kesehatan mencontoh?
Karena menggunakan adat Galo Dua Bale, pemotongan konde dilakukan oleh 12 orang.
Karena keberaniannya dia gitu.
Dia menurut gue salah satu pemain muda yang cukup penting.
Karena amandemen yang dilakukan sekarang ini lebih banyak daripada teks asli.
Tapi lihat dulu nih proses pembuatannya.
Niti Gurnito yang bernama muda Wiyo.
Terus itu dam yang naik itu wah enak banget tuh.
Dan dia terus bisa mempertahankan.
Jadi menurut saya itu dari dua-duanya memang ada dorongan untuk menyatu.
SMPN 1 Sibolga salah satunya.
Tapi gue tuh suka bertanya, ini untuk menutup ya.
Mereka bernama Rebel Legend Nusantara.
Memang suka iya, yang dia bilang ini asli, ini asli. Iya. Pas pas lu cek barcode ternyata.
Badan Pusat Statistik mencatat, Amerika masih berada di urutan kedua negara tujuan ekspor Indonesia pada 2021 di bawah Tiongkok.
Gue melihat pengalaman dia di Indonesian Patriots sama ketika bertanding bersama UPH.
Ya, karena orang yang membutuhkan ini cukup besar ya.
Buat teman-teman semua yang dengerin Abastalk Indonesia.
Udah tahu Jamar ya mainnya kayak gini gitu.
Dalam hal ini ditentukan oleh kabinet, tapi Anda tahu ya.
Jadi kalau untuk Hari Perempuan Internasional tahun ini,
Walaupun dia istilahnya ya pemain nggak besar banget.
Udah dari tahun berapa Prof memulai terjun itu ke benar-benar ke politik itu?
Ya bagus sih, bagus. Mentalnya juga bagus, dia mainnya bagus sih.
Menyediakan ruang tunggu kan. Tapi yang penting kepastian waktunya itu. Nah, dari kepastian
Atau fungsi korektif ya.
Yang load faktornya memang cukup baik itu apa saja.
Tapi apakah mereka akan berjuang untuk memperjuangkan slot yang sudah sedikit itu?
Karena ya sayang aja sih kita nggak bisa melihat satu pembeda di season berikutnya.
Jadi seperti bukan diadakan apa ini musical chair.
Apakah mereka bisa dengan komposisi hanya Wendell saja compete di playoff?
Ketegangan, untuk menciptakan sebuah ketaatan, untuk menciptakan sebuah kepatuhan ya.
Indonesia saat ini memang sedang mengalami musim kemarau.
Kita tidak bisa dininabobokan gitu ya dengan isu-isu yang sifatnya tidak substantif gitu.
Dan mungkin si Coach Gibi juga ngeliat.
Jadi sebelum yang sekarang sudah langganan juga di sini?
Terus gue melihat Rans juga memang apa ya.
Iya, tapi intinya Dewa pun melakukan persiapan dengan baik.
Tentang percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Jadinya mereka aman aman aja gitu.
Itu hanya untuk rawat inap dan biasanya mengecualikan maternity.
Yang kondisinya menikung cukup tajam.
Mereka benar-benar bergantung di paint area itu untuk.
Karena resiko dari saham, reksadana saham ini tergolong resiko tinggi ya Pak ya.
Dengan kisaran harga 30 hingga 50 ribu rupiah.
Ya, kalau buat saya ini termasuk bagian dari abuse of power ya.
Setiap ada konferensi pers, statement itu masih akan tinggi.
Jadi kan ada formasi dan absorpsi ya. Jadi ada dua proses itu.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Kalau sampah-sampah plastik seperti ini endingnya akan seperti apa?
Lalu Gabriel Batistuta juga bisa bermain.
Dan ketika mereka ketemu sama tim yang.
Jadi memang secara peran memang sudah diturun, di reduce begitu banyak gitu kan.
Kita lihat dulu sih seperti kayak tadi yang Pak Junas.
Bagaimana sebenarnya melihat hal ini?
Mau bahas soal amandemen UUD nih, Prof.
Ada Maudolo yang kemarin main di timnas Jerman.
Australia hampir tiga kali lebih mungkin menderita diabetes dibandingkan penduduk non pribumi.
Rainbow Slide setinggi sekitar 50 meter ini juga harus dicoba untuk menantang adrenalin.
Iya, Ricardo Day itu dia baru join juga.
Yang dikirim ke Bali, justru gue pikirnya.
Ini sebenarnya dari Tangerang, sengaja mampir ke sini.
Sehingga dengan adanya penurunan fungsi
Nah, kalau ini bisa disederhanakan misalnya dengan threshold fraksi tadi bergabung gitu ya.
Turun ke point guard kalau misalnya ya kalau.
Adanya dinasti politik menunjukkan kegagalan fungsi partai politik.
Kalau gue lihat sih di video Augie ya, Bu, kita nonton sama Teh.
Terkait prokes, walau tempat wisata sudah memperlakukan aturan.
Duduk di bangku cadangan atau mati di lapangan gitu.
Ya, deforestasi yang terjadi di Sumatera Barat, khususnya di Taman Nasional Kerinci Seblat.
Mungkin karena terkadang waktunya nggak sesuai jadwal.
Kayaknya udah lagi bau juga cuma segitu gitu.
Dan berikut wawancara khusus saya dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Seorang antropolog asing yang melakukan penelitian di daerah Cicadas.
Tak hanya makanan, Solo juga terkenal dengan camilan-camilannya nan sedap.
Kalau jalan-jalan ke kota Sibolga, jangan lupa mencicipi kuliner yang satu ini ya.
Jadi food ini hanya platform. Ya.
Mereka lagi pengen bangun sistem home away ini.
Ada makernya di mana-mana ya, di mana-mana as in international.
Kalau di sini penghasilannya dapatnya harian atau bulanan?
Kekuatan tahan simpannya juga iya.
Dinamika geopolitik dan ekonomi global sepanjang tahun 2022.
Tetapi kalau membantah tidak ada ini.
Si Chongja, Yorobun, Jonen, Jigem, Haguge, Isem tidak harus nyontek.
Ikut menyelesaikan dampak krisis itu.
Lain seperti zonasi tadi, kemudian berkas seperti sebenarnya.
Lalu tahun ini sebelum di Demak kan terjadi di Purwodadi.
Kalau misalnya tadi dikatakan bahwa angkanya di atas 7% gitu misalnya parliamentary thresholdnya.
Dan jangan mengira rakyat kita bodoh.
Inilah aksi anjing pelacak jenis German Shepherd dari Satuan TNI dan Polri saat mengejar target buruan dalam simulasi operasi anti teror.
Terminal yang ideal itu yang pasti yang aman.
Tak mau ketinggalan, sang adik pun, Edi Baskoro atau Ibas,
Sementara target RPJMN tahun 2020-2024 ditetapkan sebesar 6,5 sampai dengan 7,5%.
Masuk ke Bali United.
Tapi compete antar semua pemain lokal untuk memperebutkan slot.
Ataukah memang di awal mulai kita bekerja kita sudah memikirkan harus ada side job?
Kan itu dimulai ketika peresmiannya ya tanggal 15 September tahun 1871 tuh dia hanya menjadi stasiun untuk.
Jadi sehingga nggak sinkron di situnya gitu.
Hang Tuah juga sama. Gue ngeliat dia beberapa kali juga cukup hustle, cutting-cuttingnya bagus banget di.
BI memperkuat koordinasi pemerintah dan otoritas terkait dengan mengoptimalkan strategi bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan dalam rangka mendukung pemulihan ekonomi lebih lanjut.
Demi bisa memutus rantai generasi sandwich dan tidak membebani anak di masa depan,
Oh, ini dulu orang-orang itu paling-paling bicaranya ya tentang makanan.
Tapi alangkah baiknya kalau kita tuh bisa sama-sama melihat titik temu di mana kita bersatu.
Emang maksimal cuma satu doang?

Sama Nick Wiggins ya, karena dia baru datang juga soalnya gitu.
Gimana gimana? Sedikit aja sedikit ini kan belum 30 menit juga.
Ya makanya ini gue jadi makin apa sih namanya, makin nungguin nih nanti nih buat.
Tapi dia kenapa bisa main bagus di Hang Tuah ya?
Jadi tidak sepenuhnya gerakan pencak silat.
Kedua pemain asing ini dari si Satria Muda nih.
Jadi kerjasama sama Pemda, bagaimana mengelola terminal itu.
Matthias Kimbrough. Jadi ya it's a good pick untuk BPJ, tapi sayangnya belum meraih kemenangan aja nih.
Mungkin dari lu atau dari gua?
Di antara kerumunan yang menimbulkan banyak korban jiwa adalah tragedi Kanjuruhan dan tragedi Itaewon Korea.
Namun demikian, dari rekam jejak jabatan, Jenderal Agus dinilai dekat dengan Presiden Jokowi dan keluarganya.
Ya itu kasarnya sebenarnya.
Semoga nggak gusak gerusuk lagi.
Oh ya, gue juga mau ngasih satu catatan juga nih buat Reza.
Dan di tahun pemilu, para investor biasanya menahan modalnya atau investasinya.

Oke, dengan waktu yang ada saat ini kita harapkan memang pembahasan ini bisa lebih dalam lagi.
Pelita Jaya yang udah gue sempet.
Itu pun dari Prawira Bandung dua-duanya gitu kan.
Makanya di sini nih anak-anak muda di BPJ harus lebih perform lagi sih.
Nantinya kami akan mengoperasikan memiliki sebanyak 31 trainset.
Beberapa strategi timnas ke Arab tuh juga berhasil gitu.
Tantangan utama adalah tetap mempertahankan kualitas produk.
Dari pemain asing ini yang kira-kira bisa.
Iya, kan salah satu pada waktu itu ya.
Saya Dina Indra Safitri melaporkan untuk SBS Siaran Bahasa Indonesia.
Katanya sih 2030 itu bakal jadi lima besar, tapi untuk saat ini masih.
Biasanya juga banyak produksinya ternyata made in Indonesia gitu kan ya. Made in Indonesia. Mm-mm.
Itu karena penanganan kita selalu terpusat di hilir.
Ketika ditanya kepada saya.
Kayak 12 atau 13 menitan.
Menarik kalau kita analisis ya.
Nah, ini yang sebetulnya menjadi momentum sebetulnya, Mas.
Kalau mereka mau melakukan trade.
Gitu ya. Ini kita dari Bali.
Itu memang pekerjaan menjadi lebih berat.
Tetapi memang yang dialami oleh seluruh calon peserta didik baru untuk mengakses website dari PPDB ini.
Peningkatan skill daripada semua tim Indonesia untuk berlaga di Piala Dunia.
Yaitu untuk pembawaan baki, kemudian melaksanakan pengibaran Sang Merah Putih.
Kecelakaan bus pariwisata terjadi pada Sabtu lalu di Desa Palasari, Ciater, Subang, Jawa Barat.
Kalau dari parlemennya waktu itu nggak ada masalah.
Fearless yang dia punya itu jadi senjata banget buat dia.
Yang dua, bantuan sosial.
Ketatnya pasar Amerika Serikat memang masih menjadi perdebatan.
Jadi itu yang membedakan mungkin dengan Pertiwi.
Ya, mau gimana lagi ya, antri ya.
Revenge Prawira di Jakarta besok.
Dan pas ngambil pemain binaannya pas menurut gua. Banget.
Permainan bagus gitu di regular season harus terhenti gitu trennya kan.
Misalnya maju sebagai capres.
Yang lain jarang mau moto soalnya.
Apakah em, dari permainan juga makin bagus atau makin jelek, kita lihat nanti sih.
Tapi apakah itu selalu menjadi kunci untuk memikat hati para pemilih muda dan pemilih pemula itu tadi?
Itu unbelievable season juga buat Stapak.
Gue rasa di pas halftime game satu apa kayak game.
Yang masih prime kan beda gitu maksud gue.
Dengan Manajer Public Relations LRT Jabodebek, Kuswardoyo.
Di mana-mana kekerasan itu terjadi.
Nah, Amerika dari 2 persenan tahun ini, prediksinya tahun depan hanya tumbuh 1,5%.
Menjaga kesehatan kulit tetaplah menjadi pilihan utama untuk bisa tampil paripurna.
Nina mengaku baju setelan dan gamis.
Saya didampingi oleh Pak Edi Warsono sebagai salah seorang pejabat dari Lapas Batu di bagian pembinaan.
Sama kayak PJ ya, dia musim musim ini bakal ini banget ya.
Maksud gue lu nabung aja dulu gitu, nyicil-nyicil nyicil.
Jadi apa yang dilakukan pemerintah pantas diapresiasi.
Apa namanya tempat yang ditinggalkan dari Aldi Zatur sama Reggie Mononimbar sih.
Menteri Komunikasi Michelle Rowland mengatakan kepada ABC bahwa masalah ini akan dibahas dalam tinjauan tersebut.
Yang secara kontribusi nggak sebaik mereka di ronde pertama kemarin gitu ya.

Karena ya itu yang dibutuhkan buat Borneo.
Tiga tahun dari sekarang, jangan kecepetan.
Kalau VAR itu kan juga sangat bergantung kepada kamera ya.
Kelihatan sih gue liat highlight sih lumayan.
Gue soalnya belum sampai saat ini gue belum pernah nonton Caldwell main.
Emang banyak banyak juga sebenarnya.
Orang yang paling dituakan di acara kemarin.
Kalau namanya pimpinan lepas tanggung jawab, itu sudah tidak benar.
Yang dengerin bisa dapet positifnya juga sih.
Dampaknya terhadap ekonomi global ya pasti adalah kenaikan harga-harga yang berbasis energi.
Sampah plastik pecah menjadi mikroplastik.
Jadi menyentuh pasar yang lebih baru lagi gitu.
Saya pikir itu kita sambut dengan baik begitu.
Tapi mereka gitu tadi nunggunya dekat bus semua gitu kan.
Ada Facebook, Instagram, YouTube, TikTok CNN Indonesia.
Gimana cara mereka defense dan lain-lain.
Ya, tapi it's a good lah buat Patrick karena.
Untuk menghindari pencurian sepeda motor, perangkat ini juga dilengkapi dengan fitur alarm.
Yang mungkin nanti jadi home base nya.
Vaksin merah putih yang diproduksi oleh Universitas Airlangga.
Lihat dari komposisi asing.
Tapi untuk Prawira dan BPJ sebenarnya cukup menguntungkan sih menurut gue.
Putra Indonesia Abraham Damar Grahita menetapkan.
Di luar itu nggak ada. Berarti kalau ada praktek.
Sepatu, ya peralatan sekolah, untuk alat musik, semua olahraga, saya selalu di sini belinya.
Dua kali kalah beruntun di kandang gitu.
Tapi ya skuadnya sejauh ini sama-sama aja.
Kalau Dimitri Cook kemarin dicoret emang gak cedera ya mungkin ya.
Terus biasanya saya suka masak besar.
Jadi kalau PJ sih secara lokal.
Susi dari Sesmenko.
Dan E yang terakhir adalah enjoy.
Yang dulu dari dulu pengen ngomong, ayo dong gamenya dibanyakin, gamenya dibanyakin. Nah.
Bisa lebih atau dua kali lipat lebih kuat daripada batu bata yang berbahan pasir maupun tanah liat.
Apalagi sekarang dengan berubahnya draft rookie yang udah nggak ada.
Saya paling tidak ada gelas, ada isi airnya ya saya masukin ataupun saya bawa bungkus kosong sendiri, saya buat matiin sendiri.
Ya, kita bahas by game per game ya.
Uzbekistan ini kan kurang lebih 3 tahun dipersiapkan ini untuk event ini ya.
Sayangnya, pengelolaan sampah di Gili Trawangan hanya fokus mengolah sampah daur ulang.
Tapi ketika dengan menggunakan sistem home away ini, tiketingnya akan masuk ke dalam tim tuan rumah.
Di mana Rakernas 6 Projo kami sudah dibuka secara resmi.
Aritonang, Yudhistira Satria, Tangerang.
Jadi di sini ada beberapa yang hadir, yang antaranya adalah dosen FISIP dari Universitas Indonesia.
Mengajak semua pihak meninggalkan gimmick atau drama dalam berpolitik.
Nah itu nambah PR lagi untuk Prawira Bandung gitu.
Setiap hari pasti ada saja momen spesial.
Khusus bagian plester dinding untuk daerah yang rawan gempa seperti Bandung.
Kapten dari Halo Basket.
Kalau sebagai kita nonton apa sih lu lebay banget, tapi menurut dia pasti ada. Iya.
Keris Melayu ini merupakan koleksi pribadi para pengurus dan anggota.
Yang dikerjakan dengan menggunakan.
Ini ada di Jawa Barat, Leuwi Panjang.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Cuman ya gue harap sih physically dia bagus banget ya.
Ada pelengkapnya dari heritage player sama si lokal naturalisasi sih kalau gue ngeliat.
Itu menggelar vaksin dosis ketiga yaitu vaksin Pfizer di Transmart Cilandak.
Hati-hati supaya Indonesia jangan terima IMF.
Pelita Jaya sih kalau gue ngeliat. Betul. Kalau lihat di jadwal yang bisa kalian saksikan atau lihat di Halo Basket ya. Di hari pertama.
Ya kalau gue boleh nambahin sih ya sebenarnya hampir sama sejujurnya sama kayak Abo. Cuman ya bench player dari Pacific sih. Itu juga perlu jadi catatan karena jadi hal yang penting gitu.
Baik perajin keramik tradisional maupun kontemporer yang berada di lokasi ini.
Ada namanya agresi verbal gitu ya.
Jasa titip pada 2019. Berawal dari hobi traveling ke mancanegara, ditambah menetap di Belanda untuk
Jadi karena banyak badan jalan yang belum diaspal.
Dan secara posisi juga nggak terlalu beda dan.
Nah, yang kami tadi juga akan sinergikan dengan teman-teman daerah.
Meyakinkan sehingga pemerintah juga harus mendengar bahwa.

Bukan Mas Haris, tapi Mas Hani sudah mengatakan bahwa beliau mengamati ini dan sebagainya.
Kalau tawar itu keringnya lebih lama.
E-budgeting, e-planning untuk transparansi dalam birokrasi menjadi sebuah kewajiban.
Tangerang tuh ada dua tempat.
Kalau dia tidak bayar atau ngemplang, maka konsekuensinya adalah dia akan diuber-uber seumur hidup.
Intinya kita mesti lebih mindful aja sih sebenarnya barangnya itu apa.
Yang pasti semua partai politik itu punya strategi masing-masing.
Soalnya kalau lihat momentum, Chen, lihat momentum.
Seolah-olah ya harus dukung yang ini.
Alternatif kalau seandainya analisa saya tidak sesuai dengan yang diharapkan.
Yang pertama Sasa Vezenkov.
Sepanjang 32 tahun mendampingi para narapidana.
Ketika waktu itu Bongbong Marcos.
Nah, di artikel terbaru yang
Lebih nggak enak kalau di jam berangkat kerja sama pulang kerja itu kita tuh bener-bener desek-desekan.
Tapi kedudukan beliau itu kan sebagai presiden.
Kelihat dari beberapa 6 game. 6
Kalau si West Bandit ini butuh orang gede gitu.
Bedanya pas lawan Hong Kong Eastern kemarin?
Karena kalau kita mau main pen area, pemain SM itu semua tinggi-tinggi.
Ternyata respons terbesar milenial dan Gen Z ada di dalam diri Pak Mahfud.
Dan juga sarana transportasi yang sangat terbatas.

Ekspektasi publik kan sangat besar ke mereka gitu ya.
Ini akan menjadi kehilangan besar sih menurut gue bagi PJ ya.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kayaknya kita lebih ke bahas tim-tim mana yang punya pemain asing yang lumayan berimpact.
Tapi memang ada perencanaan yang matang yang punya mekanisme yang baik termasuk dalam penghitungan gizi pastinya dong.
Banyak tuh kompleks. Kenapa perlu waktu?
Dan yang menjadi masalah adalah ketika sektor pariwisata ini terdampak.
Mengingat kondisi ekonomi yang dinamis seperti saat ini, Pak.
Seperti hiasan untuk dekorasi dan interior bangunan.
Sementara muncul malah Masyumi Reborn kemarin, Prof.
Jadi gimana nih, puasanya masih lancar?
Sebagai apa ya, sebagai seorang naturalisasi juga.
Ironisnya, pemerintah setempat tak banyak berkontribusi dalam menangani permasalahan sampah di pulau ini.
Habitat yang mereka cari itu pasti akan hilang.
Kalau di Kumbasari ini kan identik.
Gue yakin lah IBL udah kerjasama dengan beberapa rumah sakit.
Karena kalau sepanjang jalan nih agak repot ke makan kayak gimana.
Sebenarnya ya itu mutualisme. Yes.
Si Cameron Redley masih kayak gitu gitu.
Yoi. Pak, dilihat dari Instagram kayaknya lagi ini ya, dari Bali sekarang lagi di mana nih Pak? Benar. Di Semarang atau di mana? Di Malang?
Kemudian juga Kang Saan Mustafa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Berpacu dengan waktu setiap hari, lebih dari 30 karyawan bertugas memasak di dapur yang sibuk ini.
Dan juga popularitas presiden serta yang terlibat kemudian seperti apa?
Sekuensnya sangat berbeda sekali. Terus kalau di sisi Prawira Hanum Bandung di seri Bali itu masih.
Nah, saya jadi penasaran nih, apakah saya juga bisa melatih otak kanan saya dan juga memasuki gelombang alfa?
Ruang hidup untuk masyarakat itu semakin lama semakin menyempit.
Langsung teammate ya, langsung teammate dong.
Biasanya keramik akan diukir dengan gambar dedaunan atau bunga untuk mempercantik rupa.
Harusnya masih sama seperti tahun lalu gitu ya. Satria Muda, Prawira Bandung, ada Dewa United sama
Tadi kan sempat juga ya disebut oleh Mas Naufal membandingkan dengan saat dulu gitu ya.
Prawira tadi game tadi menurut gua.
Ya, pokoknya segituan lah.
Kemudian juga bekerja sama dengan credit scoring dalam hal ini.
Dan kebetulan di sana juga lagi zona hijau.
Di sini ada kedai yang cukup populer di kalangan pecinta kopi.
Tadi saya sedikit membaca, mungkin sebelum saya melanjutkan topik lain.
Locker kita perlu dua set.
Tentu saya akan meminta jajaran saya di bawah.
Tapi pada saat ada bantuan, ada disinyal diduga bahwa ada aliran seolah-olah ke partai.
Rencananya kegiatan preventif akan dilakukan pada Senin 17 Juli mendatang.
Kalau gue nggak salah di
dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan sampai sekarang ini
Cuman ternyata apa namanya sempat terpleset ketika melawan Hong Kong Eastern.
Jadi kita tuh di sini tuh semuanya mencari bahwa membuat bakpia untuk mencapai kesejahteraan hidup kita.
Setelah misalnya ada klub.
Maka harus memperhatikan adanya dampak finansial terhadap pengelolaan keuangan rumah tangganya.
Bisa beli juga tiketnya di fibasia.com sama.
Pergi pulang, pergi pulang gitu dalam jangka waktu mungkin 2 minggu, 3 minggu ya bisa bisa ini.
Apakah akan melakukan suatu kegiatan atau perayaan tertentu, Pak Suwana?
Abis nih ya, anak Jaksel abis.
Sehingga kalian tuh punya masukan yang jauh lebih kuat.
Atau paku integritas yang melibatkan tiga paslon capres cawapres. Dan saat ini gambar yang Anda
Dalam mungkin dalam 3 atau 4 tahun terakhir.
Nasdem harus fokus membuktikan tidak ada aliran dana dengan sengaja diterima uang haramnya.
Karena sepeda non road bike pun bisa 40 km per jam.
Ya. Apa Chan? Tapi memang Mau nambahin apa Chan?
Dan itu juga lumayan ngebantu Hang Tuah.
Jadi apa? Dia ya cuma lokal.
Sementara omset nggak ketutup.
Kalau kita bicara ada beberapa negara yang mengalami kegagalan.
Ya, walaupun mungkin kita tidak selalu setuju dengan apa yang dikatakan.
Kalau kita nonton di streaming kan mereka kan pakai output lagi kayak kamera gitu kan.
Hal ini ditegaskan oleh Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia.
Dibanding NBA. Kalau NBA kadang-kadang.
Semoga aja dia tetap bisa dalam game terbaiknya.
Terus locker untuk wasit harus tersendiri. Iya.
Dan memberi kontribusi besar bagi masyarakat Purwakarta.
Sini ada banyak pilihan street food dan saya mau kasih tantangan.
Jadi itu cukup berpengaruh bagi Prawira Hanum Bandung.
Jadi mereka lebih kenal networking dan mereka sangat open.
Tapi lu ada inspirasi dari ini gak sih?
Terus siapa lagi yang main oke ya?
Pemain-pemain kita nih masih sangat jauh.
Kelihatan basket emang. Iya,
Pilih deh opsi air yang paling bisa dihemat.
Dalam menentukan credit scoring seseorang.
Jadi saya sebagai prajurit siap ditempatkan di mana saja.
Nah, ini sebetulnya kemarin kenapa juga kami berangkat.
Memang di Kesatria tuh nggak ada.
Sedikit mungkin sedikit kita review 2023 ini ada 8 kasus kecelakaan besar.
Dua. Iya, belum Menang dua, cuma mainnya lebih banyak.
Maksudnya untuk tahun depannya udah gak pusing gitu.
Di apa maksudnya tidak mau terima nih.
Dan ini semua diwajibkan di seluruh sekolah yang mengimplementasikan program makan siang ini.
Kayak gue harus ngapain nih hari ini atau esok gitu loh buat ke depannya buat myself gitu loh. Buset.
Atau mengundang anak kecil yang dibilang seperti Einstein itu loh.
Iya, hampir sama sih sejujurnya.
Ia dinyatakan meninggal oleh petugas puskesmas pada Selasa pagi.
Ini kalau ngomongin most improve atau breakthrough year kan menitnya harus ada dong.
Next episode mungkin kita akan research dulu ya tentang pemain asing karena banyak yang baru juga.
Seperti Neo Pande, Irvin Kurniawan.
Berskala besar seperti pembangunan Ibu Kota Negara Nusantara atau IKN.
Hanya MPR bisa memperpanjang.
Sepanjang tahun 2023, pertumbuhan ekonomi Indonesia cukup baik.
Menawarkan atraksi wisata tersendiri.
Nanti bermain gitu secara kedalaman squad nggak jauh berbeda.
Cuman kalau gue melihat dari.
Karena ini jelas ya, apa namanya itu lihatnya kayak sekarang nih Pak Airlangga lagi bagi-bagi beras ya, yang.
Mungkin sebenarnya kalau misalkan kita bahas satu-satu kayaknya akan lama ya.
Nah, tinggal nanti dari pemerintahnya.
Juga apresiasi banget nih buat teman-teman, buat pemain-pemain PJ.
Cuma yang sekarang ada di otak gue tuh.
Engagement itu sangat luar biasa gitu.
Ketujuhnya masuk di jajaran top 200 universitas dunia.
Fungsi dan dari Kemenko PMK di antaranya ialah: 1.
Nah, selama ini kan pinjaman online ini kan dia menggunakan data alternatif ya.
Untuk bermain dengan Justin Brownlee, KJ McDaniels.
Jadi di sini pentingnya adanya dana darurat.
Baik, justru di ekosistemnya dibentuk pertama oleh local community sebenarnya.
Buat jadi satu hal yang bagus untuk timnas gitu kan.
SD dan SMP itu udah mengimplementasikan hal ini.
Yang jelas Yesaya sama Arigi gue.
Itu yang memang bisa sampai ke tujuan perumahan-perumahan.
Ya, perundungannya masing-masing begitu, Pak Joni.
Tapi tak menampik bahwa seharusnya ia bisa melakukan pengecekan dananya.
Lebih matang sebagai pemain ya.
Betul-betul jarang disentuh dari hal-hal yang spirit gitu.
Tapi kalau dia di bawah pengawasan kepala terminal.
Itu Widi bisa spin kayak gitu tuh, and one lagi.
Emang itu balik lagi harus ada kesadaran kalau lu nggak bisa.
Anak-anak termasuk kelompok rentan terkena infeksi karena sistem imun tubuh mereka belum sempurna.
Tiga pemain asing dan satu naturalisasi kan itu jadi modal besar juga nih untuk bisa compete bersama dengan tim-tim lain.
Tapi Siger sih sayang banget, Pak.
Playoff contender 4 tim tadi ya, selain top 4 yang udah kita sebutin tadi.
Produktivitas orang menggunakan angkutan umum.
Mungkin kalau nggak ada bapak lu juga nggak suka ya?
Saya melihat bahwa sebagai Menkes kerjaannya jauh lebih berat dibandingkan dengan tugas-tugas saya sebelumnya.
Nah, dalam kasus ini memang.
Durian hitam yang dikenal mahal ini diklaim bisa berbuah tanpa mengenal musim. Ketekunan Musir dalam merawat pohon durian berbuah manis. Dirinya selalu membersihkan lingkungan.
Kira-kira side job itu proporsinya berapa persen dari penghasilan bulanan?
Nggak langsung ke Jakarta, langsung ke Sukabumi karena dia my mom dimakaminnya di Sukabumi.
Pengangguran kita akan signifikan naik juga karena ada dampak PHK tadi. Tapi apa positifnya? Apa positifnya adalah
Pastinya merasakan hal yang sama lah ya harusnya ya.
226 apa 228 cm.
Yang bakal menutup si Mike Glover kalau Mike Glover masuk.
Yang disingkat dengan nama FATCA.
อ้าว
Dengan pemain isinya pemain timnas, pemain asing.
Quentin Dove. Quentin Dove. Ya, tapi ya sayangnya.
Contohnya sekarang dia sudah ekspansi ke dunia pengartisan.
Dengan mengontrol ekonomi di era sekarang justru terjadi hampir di semua lini.
Oh, ada di satu tempat yang sama, lingkungan yang sama. Gitu, ya, gitu. Jadi
Berarti ini sekarang lu buat PON 2020 persiapannya cukup keganggu lah ya?
Buktinya kekerasan di dunia pendidikan terus meningkat ini ya.
Kan dulu berarti Prof menggambarkan soal dulu ada keterlibatan lah penguasa dan macam-macam.
Jadi itu memang tidak ada aturan hukumnya.
Besar untuk Kameldi dan jajarannya ya, membuat para pemain lokal ini terus step up.
7. Abang dapatnya berapa sehari?
Di Stasiun Gambir, ada nostalgia di Stasiun Gambir yang mungkin bisa dibagikan sama kita?
Nah terus itu momen apa tuh yang bikin lo istilahnya pengen nekunin basket?
Booster Pfizer dosisnya setengah dos ya.
Nah, saya nggak tahu penilaian hakim terhadap Agus Nurpatria dan juga Hendra Kurniawan.
Oke, secara pace bisa, cuma secara kedalaman atau membuat main di paint area atau secara rebound agak kurang gitu ya.
Dan ini menurut gue saatnya Josh Giddey untuk take over Australia ini.
Juga bisa digunakan sebagai argumen oleh wasit untuk membuat keputusan membatalkan gol itu.
Menggantikan posisi minimal Reza lah. Kalau misalnya Falcone belum bisa.
Makanan nasi ulam merupakan perpaduan antara nasi putih yang ditaburkan dengan bumbu kacang.
Kita lihat, ya, memang harus kamu akui bahwa gedung Lapas kelas 1 ini adalah gedung lama.
Oke, sekarang hari ini karena emang temanya masih draft-draftan nih, kita akan bagi dua episode.
Artinya nggak bisa nerima cairan sama sekali kan, asupan nutrisi ya.
Nyatanya kan sekarang juga menghasilkan apa.
Bis akapnya pagi sampai malam juga 24 jam masih ada.
Karena satu sisi kalau kita hanya mengandalkan produk tabungan dengan kenaikan inflasi pendidikan yang di atas 10%, di atas 15%,
Topik yang cukup panas sih.
Dan saya sedang melawan robot catur yang disetting di level 10. Kita lihat siapa yang menang.
Seperti si corgi yang sangat aktif ini.
Yang motivasi dia bahwa kematian itu semua orang bakal mati.
Gelar sama sekali ya, peringkat keempat.
Cuma Daniel ini lebih memilih mungkin ya dibanding gue gak dapet menit play, mending gue pilih si Biom Perkasa ya.
Jadi bukan hanya dari sisi pembayaran riwayat transaksi perbankan saja.
Dan mencapai 15 potong per hari.
Atau ada krisis ekonomi seperti tahun 98.
Kita menjaga lingkungan supaya wisata datang.
Nah, itu harus dihitung tuh sebenarnya berapa sih biaya yang kita keluarkan untuk kita bisa melakukan side job tersebut.
Lu mulai basket kan sebenarnya waktu itu kan gara gara.
Atau perencanaan keuangan untuk pensiun yang
Menjadi pertanyaan besar, apakah banjir ini merupakan banjir biasa?
Oh, berarti lu sekarang latihan latihan sendiri atau gimana?
Iya, deserve banget sih maksudnya tim PON Jabar itu gila banget.
Untuk memfasilitasi Gibran Rakabuming Raka ya.
Ini gue denger juga katanya selain bapak lu yang emang.
Sekarang citra baik itu dirusak gitu loh oleh segelintir orang.
Termasuk waktu kemarin kan soal Munir.
Dan kita juga tahu bahwa tadi juga presiden misalnya mengatakan bahwa.
Jelas ini akan menjadi tumpuan utama PJ lah nanti di ronde kedua.
Baik sebagai Dirut Mandiri, bank terbesar di Indonesia, maupun sebagai Dirut Inalum.
Yang mulai buka sejak tahun 2018 dan sudah memiliki cabang di beberapa tempat.
Yang terjadi pada sisi hasilnya itu tadi, efek ekor jasnya tidak terlalu berefek.
Terus pergantian pelatih di tengah-tengah.
Dia tampil cukup baik gitu.
Tingkat kewaspadaan kita, kesiapsiagaan kita itu harus semakin sigap lagi.
Kayaknya ya mau dibawa ke mana gitu ini tim tuh.
Baru saja dilakukan tindakan operasi.
Jadi sebenarnya sambal ini harus ditumis sampai kering.
Saya pikir ini semoga perpindahan ini bisa membantu ya penyelesaian agar jalur kereta api komuter maupun kereta api jarak jauh itu bisa ditata lebih baik.
Tapi gue dari dulu tuh emang suka main, suka sama permainannya si Indra Muhammad sama Riko sih.
Mana saja mungkin dikasih contohnya Pak yang bisa dibilang oke ini yang cukup baik gitu atau mungkin yang terbaik gitu.
Selalu punya kejutan-kejutan untuk.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Mengapa kebutuhan untuk berkomunikasi?
Ya kalau lu tim lu menang baru lu main.
Dan bersama-sama kita bersekutu bersama.
Pengambilan keputusan dalam berinvestasi.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Sehingga kemudian tidak cukup waktu bagi pihak-pihak untuk komplain ya.
Tentu akan menyesuaikan dengan dinamika perkembangan e-sport di dunia.
Atau kalau anaknya tipe yang takut mau ke sekolah, sebelum sekolah bisa, ayo kita tos perpisahan.
Yang merupakan souvenir bagi wisatawan yang akan berlibur ke Pulau Bali.
Dan Pak Burhanuddin sendiri pada waktu itu.
Oleh karena itu nanti masing-masing dipersilahkan memberikan keterangan.
Terus di game terakhir lawan Adroit 24 gitu.
Tapi makin belakang ini kan ideologi makin cair.
Kalau kita lihat secara statistik gitu.
Dan dia tahu role dia di tim tuh seperti apa sih.
Belum bisa terdeteksi atau belum bisa diinput ke dalam sistem yang dimiliki robot catur tersebut.
Kita lihat ya di game-game berikutnya ya, karena ya gua so far sih tracknya bagus ya dari Borneo sejauh ini ya.
Siapa lagi gitu yang bakal menutup si posisi 5 ini.
Menurut John Chong Holdaway, sudah cukup banyak artis asal Indonesia yang sering tampil di Melbourne.
MK tak berwenang utak-atik batas usia capres-cawapres.
Selamat pagi dan salam sehat selalu Bapak.
Hujan deras yang mengguyur kota Semarang memicu banjir di sejumlah wilayah.
Itu artinya satu postingan itu bisa direspon sampai ratusan kali gitu.
Apa ya? Pasti ada beberapa game yang mereka akan main lebih banyak.
Nah, untuk Mas Edo sebagai admin itu, tadi Mas Haris sudah mengatakan bahwa.
Kita semua menyadari pemilu ini adalah tentang masa depan.
Profesor Gregory mengatakan pertanyaan kuncinya adalah bagaimana sistem ini bisa mengalami pemadaman total.
Kalau Jacob Lobu tuh gue yakin levelnya dia udah di situ.
Dari segi permainan dengan gak adanya.
Three pointnya, dia bisa memanfaatkan, punya sistem yang oke sejauh ini kalau gue ngeliat Coach Joko. Tapi ya itu sih dari
Dan ya tadi lu sebutin ya Calvin Yeremias, lalu Jacob Lobu.
Kalau tadi lu statement lu kayak gitu.
Untuk dia pindah ke Bima Perkasa. Tapi kita nantikan ya.
Jadi bukan A atau dibanding B, mungkin.
Gue masih inget tuh Macbeth yang palsu itu solnya tipis banget, Pak.
Dari kami yang menginisiatifkan kelahiran forum ini.
Dia mesti di bawah media juga awalnya mungkin. Bawa media.
Kita memerlukan banyak hal ya, tentu di samping vaksin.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
Dan ada kesempatan seorang Julian Alexander Charles.
Dapatkah Anda memberikan detail informasi terkait korban? Apakah korban merupakan warga yang tinggal di dekat lokasi kejadian atau merupakan petugas?
Tapi yang sayangnya di Prawira sih sebenarnya Hans Abraham sih.
Dan itu apakah ada konsep seperti itu?
Gue ngeliat Instagramnya ya, udah mulai kayak DBL gitu.
Tapi tentu akan disambung dengan YouTube.
Ini bisa jadi salah satu pemain yang juga kita bisa nantiin gitu.
Kemudian aksesnya mungkin kurang memadai.
Sebenarnya nggak ada bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Jawa gitu ya, nggak ada.
Punya legacy basket yang cukup kuat gitu di Euroleague.
Panasnya arang sama panasnya gas itu kan beda.
Jadi semuanya tuh gak ada yang gampang di sana. Iya. Benar.
Jujur gue sebagai orang yang baru, maksudnya baru di dunia basket, seru sih ngobrol kayak gini sih. Ya.
Ini penggunaan anggaran yang tidak kecil ya.
Dan pastinya selama perjalanan saya melihat beberapa pelanggaran dari penumpang Commuter Line yang mulai dari turun tangga.
Orang katakan sebelumnya belum terkenal, jadi.
Makanya sekarang gue ngerti kenapa nyokap gue bilang.
Dia memanfaatkan itu dengan baik sih menurut gue.
Jadi sebenarnya itu tergantung nanti komplikasinya dan penyebabnya ya, bisa sembuh atau tidaknya.
Ini setuju apa nggak setuju?
Namun masih ada beberapa hal lagi yang masih perlu diperjuangkan.
Bila sepsisnya sudah berat hingga ke otak,
Apakah standar dari IBL semakin tinggi?
Untuk mengurangi buta aksara begitu ya di desa ini.
Waktu Kobatama. Gimana sistemnya
Pengalaman mereka di latihan tuh bisa.
Cuma kalau dari Bima Perkasa Jogja, gue sebenarnya udah agak.
Salah satu pemain yang sempat kalian tonton juga.
Antara sampai dengan nanti Oktober.
Bahkan baru sekali kemarin main gue lihat ya Moses is Moses.
Cepat sembuh lah, semoga bisa main lagi di jeda Maret ini.
Jika belajar dari kecelakaan tersebut, Komite Nasional Keselamatan Transportasi meminta masyarakat.
Dari mulai keseruannya, fan-fannya lah.

Kadang-kadang kan dari generasi itu pernah ada yang datang ke sini dia bawa anak-anaknya.
Cuman kalau dari kacamata Prof Yusril nih.
Harus kejadian tahun 2019.
Sebuah match up yang menurut gue.
Kalau gue pribadi, kalau suruh pilih.
Player recommendation, Pak. Menurut Bapak.
Cuman sepertinya dia sangat versatile.
Minggu berikutnya itu udah masuk ke playoff.
Saya berkali-kali juga ditawari jadi ketua.
Oh, di tim baru ini banyak nih teman-teman sepantaran.
Anak-anak itu kemudian ada yang punya tugas piket harian.

Lobu baru menjalani operasi telapak kaki dah kalau nggak salah. Sedangkan kalau PJ.
Kemudian Muhaimin adalah tokoh yang berhasil untuk mempopulerkan satu istilah yang baru dan rame.
Yang mungkin akan menjadi atau mencuri spotlight.
Karena ada pemain asing ini gitu.
Di mana terjadi lantaran debit air yang keluar dari air perpipaan itu lemah hingga menyebabkan krisis air di Rusun Marunda.
Kosan, bayar listrik, bayar wifi. Jangan mikir healing dulu deh kalau masih jadi sandwich generation.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast,
Gitu yang kita putuskan.
Dengan hewan. Pertanyaannya, apakah praktik berbicara dengan hewan menggunakan telepati ini berbasis
Calvin bisa jadi. Kalau Calvin kan tahun sebelumnya belum dapet poin. Iya.
Terinspirasi dari sang keponakan yang suka kucing, beragam karakter kostum ia produksi.
Dan itu menurut gue salah satu final yang paling ideal.
Next kita akan tag di minggu depan ya sebelum break.
Dia bakal main dengan porsi yang cukup banyak ya.
Namun, di tengah pasar Badung pun mudah ditemui kuliner yang enak.
Apa namanya, kandungan yang ada di puntung rokok itu mencemari lingkungan.
Dokter Yanti meminta saya untuk memejamkan mata, menarik nafas, hingga mengikuti instruksinya.
Mas Ganjar atas, Mas Ganjar.
Tidak terlihat adanya penggumpalan.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Amerika Serikat.
Nah, sebetulnya keunikan itu terletak pada tantangan kita untuk menyatukan rasa kita yang berbeda-beda ini menjadi sebuah kesatuan yang bisa menggugah.
Jadi kita udah rilis kan kota-kotanya.
Ya, baik federasi, baik klub, intinya apa?
Kedua, impeachment terhadap presiden.
Mereka saling memahami satu sama lain dan mereka juga saling mengasihi.
Ya ini berarti kan ini kan sebagai pemain kan cukup oke ya.
Tapi yang gue concern satu loh bukan pertandingannya. Apa?
Dia sangat membantu dari Rans ini.
Ini Mbak, terakhir Mbak, mungkin bisa diberikan tips selain dari 4E tadi ya.
Waktu lawan apa tuh kemarin terakhir yang gue bawain juga.
Mungkin ini sebelum kita ganti.
Itu menarik menarik untuk jadi.
Delegasikan supaya semuanya dapat juga mempunyai semua.
Tari Kapri. Tari Kapri ini disebut juga tari sapu tangan.
Yang penting aktif komunikasi aja sih. Oh.
Setelah menggunakan alat berat forklift.
Nah, ini bentar Mbak. Pertama-tama saya harus meluruskan dulu nih agar tidak terjadi salah paham.
Cukup oke lah untuk yang cedera ankle.
Dibagi asing.
Artinya mosi integral itu juga dihasilkan kerjasama antara Masyumi, PNI, Partai Green, apa namanya itu, PIR, dan juga PKI.
Ya itu sih bisa banget Raja Wali juga.
Sekarang pengumuman cawapres, besok pendaftaran.
Untuk mengetahui lebih lanjut, kita sudah bergabung dengan peneliti ekonomi digital Indef, Nailul Huda.
IPEF pun menjadi salah satu pijakan baru Amerika Serikat dalam mempererat hubungan ekonomi.
Hal ini tentunya akan berdampak positif bagi perekonomian dan kinerja pasar modal ke depan.
Dewa United diperkuat dengan pemain asing yang.
Dan faktor utama apa yang mempengaruhi kinerja indeks saham tersebut, Pak?
Kita memang menerima masyarakat yang datang langsung tanpa mendaftar ya, boleh.
Itu mungkin seperti saya katakan tadi, mungkin kegiatannya yang berbeda.
Ini apa yang bisa dilakukan sebagai bentuk pencegahan agar daerah lain di Indonesia tidak terjadi seperti ini?
Dengan kenaikan volume usaha 174 triliun rupiah dan jumlah anggota sekitar 25 juta orang.
Kita bisa pelajari dari tim Mongol ini sih.
Terutama pada anak yang belum mendapatkan vaksinasi DPT.
Nah, dari situ kita berusaha untuk.
Tapi ya pas aja gitu menurut gua.
Gak gerubak gerubuk kayak, maksudnya dia tahu dia jago.
Dari pemain mudanya memang harus lebih step up menurut gua.
Pertama-tama, mangkuk diisi dengan potongan kentang dan wortel.
Ya, Borneo Hornbills yang mengganti dua pemain asingnya.
Baik, para pihak termasuk para pemberi keterangan.
Masih sangat rapuh gitu karena memang.
Namun, para penjual dan pengepul ikan asin di kota ini.
Kami pun diantar berkeliling dan mengunjungi sejumlah spot foto.
Calon presiden yang ada duduk di sebelahnya.
Jadi ini memang suatu hal yang sudah dibuktikan seluruh dunia.
Ini bukan klise, tapi memang kenyataannya seperti itu.
Terutama ya pasca rehat pemilu ya nanti ya.
Jadinya nggak terlalu signifikan sih menurut gue sih.
Bila tidak tertangani dengan baik, 50% anak yang menderita sepsis akan kehilangan nyawa.
Ya, setidaknya tadi kita bisa berhemat waktu dari Maret sampai dengan Juni ini kalau sekiranya hanya satu putaran.
Kedua, secara jumlah tim nih, secara apa? Secara keseluruhan 14 tim nih paling hanya 2 atau 3 tim yang punya home, yang sudah punya home.
Store yang memang dia terpercaya lah ya gitu. Terpercaya ya. Iya. Terus jeans gue ini murah kok juga, gue.
Soal kualitas, karena kan masyarakat kadang-kadang kenapa nggak mau pakai
Setelah tesis, setelah mendapatkan medali emas juga.
Kalau lo Zra, lo belum jelasin dulu nih, belum jelasin nih soal preferensi lo soal style dari bawah dong. Nah, gimana gimana?
Sebagai fotografer kita harus begitu. Kalau kita nggak punya nama ya.
5 tim yang menurut gue.
Ayam goreng kremes jadi makanan favorit di tempat ini.
Atau tidak memahami politik ya, akan merasa senang-senang aja dibagi beras ya.
Mengambil seorang Firman Dwi Nugroho yang memang.
Jadi harapannya ketika nanti DPR yang barunya sudah dilantik gitu ya.
Banyak juga negara sekarang yang mulai kewalahan menghadapi itu.
Dan lebih dari 30 korban di antaranya.
Menjadi perpisahan yang sesungguhnya kepada 11 korban meninggal akibat kecelakaan fatal ini.
Dari Yunani, Olympiakos lawan Panathinaikos itu mungkin akan menjadi dari apa highlight ya mungkin.
Ketika di playoff sih. Cuman ya.
Gue dulu mungkin kalau BPJ sebenarnya ini pergantian pemain yang cukup cukup apa ya, cukup.
Di kawasan ini juga terkenal dengan satu kedai yang berjualan awug sejak tahun 19.
Iya, benar benar benar. Setuju, Bang. Cepet.
Kemudian alat makannya harus dibersihkan, kurang lebih seperti itu ya.
Meski nggak pakai kuah, rasanya udah pasti kenyal, nikmat, gurih.
Iya, apa kalau gue pribadi justru kalau lu tadi nyebutin Spanyol.
Harga tiketnya Rp25.000 per orang.
Sehingga kita tetap relevan dan tetap menjangkau market dari bisnis online ini.
Iya, iya kan. Dan biasanya kita kan ngundang anak-anak muda terus, Chan. Ini kita undang yang senior lah, Chan. Ya kan?
Yang baru dateng kan Kelvin, Bagir.
Maksudnya menitnya kan udah bagus juga di BPJ kan. BPJ kemarin kan.
Kira-kira siapa tim besar yang bakal flop? Ya mungkin gue bisa jawab Spanyol ya.
Bisa dibilang cukup bintang ini ya.
Tujuannya agar tidak mudah tergelincir.
Yang juga dikenal sebagai salah satu sentra bisnis.
Ini kan tim bekas luprek kan bisa dibilang kan.
Itu kita hampir kalah juga gitu.
Penggunaan teknik penumbukan pada bawang bertujuan tekstur bawang merah tidak sepenuhnya hancur.
Kita juga di episode ini akan membahas sedikit atau mereview ya perjuangan PJ.
Satu-satunya pilihan warga untuk bertahan sementara adalah
Gue tadi mikirnya kalau misalnya tadinya mau Bima.
Gimik politik masih dilakukan karena memang turut menjadi pertimbangan alasan rakyat.
Ya. Jadi yang sekarang tuh mainnya nanti 2023. Hmm.
Gue sih udah ngeliat sih beberapa, cuman ya yang.
Kita agak khawatir karena ternyata memang dalam catatan saya dan teman-teman.
Nah, kalau di Sambo kan diputus di 33 ya, dan ini juga dakwaannya di 33 dan
Lagi bapuk saudara saudari.
Tapi menurut Anda sebagai wali kota Solo menilai bahwa itu di saat-saat ini.
Bahkan dunia, membuang puntung rokok sembarangan.
APBD-nya aja sudah tahun ini 81 triliun.
Ada Johannes Voigtmann juga yang main di timnas Jerman.
Namun penyidik memutuskan tetap menahan para tersangka ini.
Saya pernah di Filipina, sudah pernah melakukan kolaborasi di.
Jadi connect antara pemain Bali United.
Termasuk pengereman, suspensi, kemudi, dan lain-lain.
Jadi jangan ragu buat nyobain kepala kambing.
Kekhawatiran Presiden Joko Widodo mengenai dampak buruk pada ekonomi yang mungkin ditimbulkan akibat
Kecuali kayak di pertandingan di college college kan gak pernah tuh kita lihatnya.
Dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Biasanya 1 jam menjelang warung buka, semua makanan sudah siap.
Dengan Aveng kan sama tuh poinnya tuh saat voting tuh untuk Rookie of the Year ya.
Nah, itu harus kita melakukan itu sendiri.
Kalau kita melihat berdasarkan data dari KNKT, sejak 2023 hingga 2023 maksud saya.
Tapi bintiknya kayak nggak timbul, tapi kayak ada spot-spot merah di kulit gitu.
Kemudian juga tadi ya mungkin kita bisa mengatakan merchandise juga.
Mulai dari makanan tradisional hingga modern.
Beberapa pemain lokal gue rasa.
Yang menurut gue akan bisa jadi pembeda andai seorang Anthony Beane nggak ada di lapangan gitu.
Termasuk di antaranya perayaan jelang Ramadan.
Jadi ya gue ambil lah kesempatan itu. Kan gue juga masih 15.
Kan semua orang bisa belajar bertanggung jawab.
Ini dia salah satu hasil karya dari pixel art berupa animasi.
Iya, seperti yang ada di Bandung, Jawa Barat.
Bahwa side job itu memang harus banyak hal yang dipertimbangkan.
Soalnya tadi malam ada kejadian banyak yang unik.
Ada Direktur Prasarana Transportasi Jalan Ditjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan,
Soalnya kan kalau lawan Arab itu.
Mereka mendapatkan keuntungan sebesar 10,6% dari sektor ini.
Menurut saya dalam kasus korupsi.
Dan ini juga saya tidak meyakini apa namanya ini kebetulan.
IBL terbaru ini yang kayaknya ada mayum aja ya.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Peternakan DKI Jakarta Suharini Eliawati mengatakan,
Artinya kalau kita
Karena memang itu kalau saya pribadi merupakan beban dan tanggung jawab saya juga.
Tidak hanya permukiman, lalu lintas antar kota dan antar provinsi juga terdampak banjir Demak.
Di musim depan ya Rans, apalagi dengan pemain, ada pemain heritage juga ya.
Fasilitas dan lain sebagainya yang itu dihitung oleh masing-masing kampus yang kemudian menyebabkan atau menghasilkan inflasi pendidikan.
Minimal kayak modelan Unpar lah.
Yang kedua dari sisi efisiensi dan efektivitas.
Kemudian kalau kita lihat Brazil sedikit ya.
Dengan duduk dengan postur yang bagus, dengan sandaran tegak, kemudian cara mengangkat.
Mungkin akan ada waktunya bounce back-nya.
Tuh main lu udah dominan banget kalau gue liat tuh ya.
Nikotin itu masih ada, terus kemudian nitrosamin.
Sempat mention buat jadwalnya juga. Bergeser ke apa ya? Mm. Sebenarnya ini kan sebentar lagi kan akan menuju.
Kalau ada sesuatu plan B-nya gimana.
Efisiensinya di pertandingan kedua saat lawan XC Broncos 38.
Kalau kita udah kerja keras nih, dapet duit.
Karena di track ini kita bicara tentang bagaimana kita bisa memberikan apa ya keterampilan.
Kebebasan berpendapat akan dijamin.
Terhenti gitu. Jadi sekarang baru ada lagi dan kebetulan dua tim dari Indonesia, Prawira dan
Karena gue jarang lihat juga dia tembak tiga angka.
Maksudnya kita sebagai tuan rumah FIBA Asia Cup kira-kira.
Kalau kita ngirim ngirim kayak gitu ke sana kan. Iya.
Sebelum kita bahas yang paling bawah di tier 3.
Mungkin di musim depan bakal lebih banyak dapat kesempatan sih.
Tapi memang nggak di semua titiknya itu berasa bintik.
Saya Dewi Savitri, kita ketemu lagi di edisi berikutnya.
Dia akan jadi six man tuh di.
Itu tidak gampang. Anggap deh sekarang lah misalnya.
Di mana di kuarter 2 itu mereka benar-benar kehilangan ritme.
Kali ini saya mau ajakin wisata religi menuju salah satu masjid.
Cuman ketika berada di Tangerang Hawks.
Ada hal yang memang aku beli memang buat kebutuhan aku sih, kayak tas itu kan memang.
Siapa pun yang bermain di lapangan menurut gue akan bikin pusing lawan gitu.
Gas, tapi berarti sebelum lu ke Walnut itu kan kalau gue ngobrol sama si Fatih itu kan dia kayak dia dibuka kayak coach app gitu namanya.
Dengan komunitas Star Wars Indonesia.
Dan untuk mengetahui pelaksanaan vaksinasi booster di pusat belanja, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela.
Ada rasa mereka itu adalah teman teman kita gitu yang biasa kita tonton.
Sebagai salah satu pusat perbelanjaan di Kota Bandung menyediakan berbagai perlengkapan.
Tapi balik lagi ke pertanyaan tadi bahwa student loan itu baru bisa bekerja ketika ada efek jera.
Ngemplang sehingga dan bekerja.
Itu di kalangan SMA ya kalau gue denger denger walaupun gue bukan seangkatan ya.
Dan ini artinya merevisi Undang-Undang KPK.
Bandung dia bentar doang. Cuma ngerasain Bandung doang lagi.
Has arrived. The air is unbreathable.
Yang diundang itu hanya ketua umum partai beserta jajarannya.
Datang dari mana-mana.
Begitu udah diatur, udah di ini oleh klubnya,
Hingga saat ini Kementerian Luar Negeri masih hilang kontak dengan 3 orang warga negara Indonesia yang menjadi relawan di Rumah Sakit Indonesia.
Makin banyak emisi yang dilepas ke udara,
Mida bergerak bersama Suharti Kusdaryanto, pemilik Bakpia 7.
Lalu bagaimana Indonesia memanfaatkan momen presidensi G20 untuk hadapi bonus demografi?
Berarti kan mereka masih hampir setengah gamenya lah, 15 game tersisa.
Supaya yang lain itu orang itu suruh pindah.
Walaupun memang Elijah Foster seperti yang lo bilang tadi.
Jadi di sini, di tempat saya berdiri sekitar 30 cm.
Tapi memang kita selalu menyampaikan kepada pihak Korea Selatan.
Jadi menurut kita tidak bisa ditinggalkan nih si Euroleague-nya dari pembahasan si Abbas Talk.
Ya, tepat di mana saya berada di sini adalah pemukiman padat penduduk, di mana lokasinya bersebelahan langsung dengan depo Pertamina yang mengalami kebakaran.
Presiden keempat Abdurrahman Wahid atau Gus Dur pun saat menjabat sebagai presiden.
Mereka juga dengan squad yang seperti ini dan.
Baik lahir dan batin, itu suami ya.
Seperti olahraga rutin untuk menguatkan.
Mengambil keputusannya itu apa ya, tidak akurat ya.
Biasanya kandungan zat aerosol atau alkohol yang tinggi.
Atau kalau di season yang baru ini kita masuk episode ke-9.
Menginfluence pemain muda sih terutama sih.
Tapi bagaimana untuk defense mereka gitu?
Karena berapa kali memang dari segi adjustment.
Sayang udah memang sudah ke mana-mana pulau udah masuk.
Kalau size yang dia punya.
Selama 3 hari ini dapat dikirimkan ke seluruh Indonesia. Callingan-callingan MC ataupun acara-acara.
Ya, pertama menurut saya kalau mau dikembalikan menjadi jalur kereta komuter ya, artinya itu dikembalikan kepada awal ketika stasiun Gambir itu dimulai.
Presiden nomor urut 3 di gedung KPK kawasan Kuningan, Jakarta Selatan. Kami masih menunggu.
Cuman balik lagi, anjuran pemerintah kan mengkhawatirkan itu ada penyakit.
Melewati bandara hari ini.
Sedang ekonomi sedang tidak baik.
Dan lebih bermanfaat untuk warga.
Tidak bisa menjadi pengusung calon presiden.
Kebutuhan kita ya buat ya bisa pergi, bisa ke kampus, bisa apa gitu lah. Pelaku jastip.
It is just the beginning.
Sebuah manipulasi politik ya.
Yang wajib mereka pilih atau yang sepatutnya mereka pilih ya.
Poin dari bench Metal di pertandingan itu.
Lakukan dengan cara sederhana.
Nina mengungkapkan peningkatan penjualan.
Eh,
Ada dari pertanyaan netizen juga.
Atau seperti tahun lalu lagi?
Gue ngeliat UPH dan Perbanas tuh.
Setuju gue dengan pendapat lu dan yang Jeremy juga. Jeremy ya?
Akan dilaksanakan dengan jenis e-sport khususnya game-game yang lainnya.
Berarti ya di ketika mereka tandang kan ya itu ya apalagi kekalahan lawan.
Termasuk tadi ada juga di Telkomsel yang langsung datang ke lokasi sebagai penyedia jasa untuk server dari PPDB itu sendiri.
Kita masuk ke episode ketiga di tahun 2020.
Ada satu level di bawahnya.
Ya, saya pikir saya termasuk yang cukup optimis ya.
Di Prawira ada Yuda Saputra.
Karena itu tadi advantage di pemain heritage sama.
Pasti di labelin namanya rookie.
Nah, dalam serang waktu ini kan kita tidak tahu.
Termasuk negara seperti Israel dan negara seperti Inggris yang sangat maju.
Mikroplastik ikut termakan ikan-ikan laut.
Tapi Irak juga dikalahkan oleh Thailand.
Itu kami tadi yang seperti saya sampaikan bahwasanya.
Tidak lelah berdakwah kepada para narapidana.
Walaupun kita lihat dalam tontonan-tontonan kekerasan di media ya, di tingkat SMP, SD sudah mulai kekerasan itu.
Dan game ini kayaknya bakalan jadi.
Indonesia mengutuk sekeras-kerasnya serangan Israel ke rumah sakit Indonesia di Gaza yang menewaskan sejumlah warga sipil.
Defense juga Real Madrid juga cukup menarik.
Ya, nanti kita akan coba take 5 menit.
Untuk mencapai kesejahteraan, untuk mencapai ketentraman.
Artinya memang motif ekonomi itu biasanya besar.
Dan kalau Anda lihat dari bagaimana serangan fajar itu biasanya dilakukan.
Karena kalau dibahas banyak sih bisa.
Tahun 2008 tentang informasi dan transaksi elektronik.
Kenapa alasannya? Semangatnya selalu ingin menaikkan tadi itu gitu ya.
Untuk menyampaikan keterangannya terlebih dahulu.
Udah bisa sekarang tuh kita bisa melihat bagaimana kontribusi Reza dalam poin.
Kecuali beberapa seperti Fazulaev main di CSKA Moskow.
Jadi faktor fallback itu mempengaruhi. Faktor fallback mempengaruhi.
Karena orang sini pada dasarnya atau orang-orang yang saya kenal.
Yuk kita intip olahan ikan teri di salah satu toko oleh-oleh legendaris Kota Sibolga.
Ya, karena kita beda dengan yang lain ya.
Akan membentuk kekerabatan yang.
Bukan hanya ayam goreng kremes dan sambal.
Sebagai memberikan nasihat, ya harus tegar saya.
Ya, sering kali kita mendengar kata-kata BI checking dan terbayang dalam benak kita suatu rangkaian pengecekan yang katanya hanya bisa dilakukan dan diketahui oleh Badan Keuangan atau bank.
Apalagi Mbak Dini juga sebagai pengajar ya di TK.
Memang namanya draft itu, kalau pure draft itu kan perlu waktu.
Tinggal saya doang berdua sama dia.
Sehingga menyebabkan cicilan atau investasi yang harus kita lakukan setiap bulan relatif lebih kecil dibandingkan kalau kita menggunakan instrumen investasi.
Ada 10, kalau di DPRD itu sampai 12. Artinya kan itu juga membuka kesempatan bagi partai politik untuk bisa semakin besar peluangnya dapat kursi.
Tapi kalau kita simak untuk bela diri di sedikit, mungkin angka-angkanya itu bisa di.
Jasa rental pakaian pada tahun 2018 lalu. Empat gaun pesta andalannya menjadi modal awal memulai.
Suka beli merchandise band segala macam, tapi diatur gitu. Iya.
Dan dia setara dengan level kepala sekolah.
Sekarang alhamdulillah udah mulai-mulai sedikit.
Diperlukan pendekatan kebijakan khusus.
Kemudian setelah itu, intinya perjalanan itu membawa saya ke banyak pementasan.
Yaitu hanya orang yang memiliki usia 40 tahun ke atas.
Harusnya sih peluang dia masuk playoff sih.
Enggak sih. Kalau orang kayak Afrika, orang Afrika sama Indonesia gitu kayak gimana gitu.
Saat ini usia Hasan Makarim 65 tahun.
Karena begitu dia jatuh di perairan,
Karena ketika lokalnya pun nantinya buntu, ya si Caldwell kalau gue ngeliat sih bisa banget jadi pilihan gitu.
Berusia 70 tahun lebih ini.
Kali ini Cen kita udah episode ke-55 Cen ternyata Cen.
Ya lingkungan basket di kota itu juga bisa, iklim basketnya juga bisa menikmati lah si home itu. Iklim basketnya ya.
Pantas diapresiasi cepat gitu.
Satu promosi, terus kan memang kalau IBL kita mulainya Januari, jadi persiapan akhir tuh udah pasti di akhir tahun. Ya.
Masyarakat menuntut agar pihak rektorat dan pemerintah meninjau kembali kebijakan kenaikan UKT.
Karena pria itu seperti saya katakan tadi biasanya dipendam sendiri.
Jadi memang untuk kegiatan saat ini sangat relevan sekali seperti itu didapatkan oleh anak-anak muda, khususnya mahasiswa dari Universitas Indonesia.
1980-an. Nah, ini banyak yang bilang ide gagasan.
Tarif sewanya Rp20.000 untuk anak-anak dan Rp25.000 untuk orang dewasa.
Gue sih nggak mau bahas lebih jauh lagi.
Terus kalau untuk satenya juga dagingnya empuk.
Chan, pertama dulu Chan. Dari dulu lah coba. Ini Berarti ini bahas apa nih dulu?
Kayaknya lu untuk naik lagi ke mana kita harus lihat di musimnya gitu.
Dan ya yang harus dilihat memang Satria Muda.
Mungkin jumlahnya nggak banyak ya, karena mereka yang paham gitu.
Tugasnya bukan tanpa kendala.
Di Partizan mainnya cukup ini ya, cukup cukup bagus gitu karena.
Maka ini menjadi sebuah deposit bahkan untuk di forex.
Sementara anak daro memakai sanggu gadang sebagai simbol mahkota.
Mereka pantas ya untuk menang di game tersebut.
Nanti saya tanya ya, saya tanya dulu udah dilibatkan.
Mereka juga sangat memprihatinkan hal tersebut.
Adapun komposisi anggaran perlindungan sosial.
Tante saya menyumbang telur kayak gitu.
Jadi PR sendiri ya buat Coach David Singleton.
Untuk pileg nampaknya pemain lama masih bertahan di parlemen.
Seberapa luas sebenarnya deforestasi terjadi di sana?
Kalau Borneo juga dengan datangnya Tino.
Match up pertemuan terakhir mereka gitu. Jadi ya kalau misalnya ngelihat.
Kementerian Dalam Negeri tidak akan menjatuhkan sanksi terhadap kepala daerah yang belum melaksanakan vaksinasi COVID.
Jadi melihat siapa aja yang cun dan.
Amartha Hang Tuah kan tipe-tipe bermainnya sama. Itu dari.
Menurut gue salah satu jadi calon calon terbesar buat six man.
Dengan cara ini, bakpia bisa dinikmati semua lapisan masyarakat.
Jadi sekarang yang kalau kita lihat kabar terakhir misalnya ya.
Mungkin karena Jordan memang lagi wangi banget sih jujur.
Meski diawali Bakpia 75, perkembangan Pathuk menjadi sentra bakpia diinisiasi oleh Sonder.
Akhirnya Prawira Bandung bisa unggul di second half gitu.
Iya, lebih develop dan lebih dia bisa lebih explore gitu.
Maunya sampai rumah, sampai tempat tujuan.
Terima kasih, salam sehat semuanya.
Langkah saya kini tertuju ke salah
Durian yang memiliki daging buah berwarna kuning dan tebal ini memiliki harga lebih mahal dari durian musangking.
Enggak via chat. Ada beberapa.
Makanya 13 menit setelah ditelepon itu pemadam kebakaran 12.
Yang mereka perlukan untuk mencapai.
Saya melihat semua orang ahli-ahli modeling PhD bikin model.
Yang lain melakukan hal yang sama?
Mobil kas keliling tidak lagi dilakukan di Monas, Jakarta Pusat.
Ini dia Wonderkid Indonesia, Agassi Yese Goantara.
Kunjungan ke Korea Selatan yang akhirnya bebas karantina per 1 April nanti.
Paragraf 11 dari resolusi KTT Luar Biasa OKI Liga Arab yang diselenggarakan di Riyadh 11 November lalu.
Tapi ya keluarga nelayan ya.
Pertama mungkin yang paling relevan itu yang tadi disebutkan adalah isu ketenagakerjaan pemuda atau youth employment ya.
Kemudian ada side dishnya, itu ada sayur-sayurannya.
Kalau pemain lokal sih gue udah acungi jempol lah.
Dan ketika datang konser ke sini itu dukungan totalitasnya itu ditunjukin ke situ.
Bener-bener ini pemain sih.
Jalan berkebaya. Mungkin bisa diceritakan juga nih, Mbak.
Indonesia Patriots 3 jilid beruntun dia bermain dan selalu jadi pemain star utamanya atau bahkan cuma kedua lah.
Terus sorenya udah lawan Hong Kong Easter.
Meskipun sebenarnya memang ada program-program pemerintah seperti beasiswa, kemudian apa namanya, anak-anak yang berprestasi.
Harus secepatnya mendapatkan kemenangan gitu.
Terus kayak mereka harusnya punya semangat itu buat ngasih tahu ke tim yang mereka sebelumnya kalau gue tuh bisa ngebuktiin gitu sebenarnya gitu.
Kalau dibandingkan dengan perolehan suara partai-partai politik.
Itu Rp200.000 per bulan, dikali tiga kan menjadi Rp600.000.
Pemain asing ini membuat Calvin ini secara peran lebih jelas lagi.
Untuk Ius sendiri sih kalau gue lihat kalau Ius.
Itu kan di game pertama nggak ada Devondrick, nggak ada Wisnu.
Waktu gue kegebok itu gue belum, maksudnya gue belum mikir gue.
Masih gimana nggih, merinding juga sih.
Sejumlah kasus kejahatan terungkap karena jasa kamera pengawas.
Mempersatukan masyarakat baik antar dusun maupun antar desa.
Itu kenapa pemerintahan kita harus lanjut terus, tidak boleh ada kekosongan.

Dari kecil banget tuh, kalau gue lihat dari TK lu udah di, istilahnya udah dicekokin basket sama papa lu dulu ya.
Tapi kalau sekiranya itu akan dijadikan sebagai satu cara.
Ini beras dengan benar-benar bermutu yang tertinggi ya. Jadi yang.
Antisipasi jika rentetan gempa terus terjadi. Usianya harus berpatokan pada prokes ya. Dan
Ini pakar hukum pidana Universitas Tarumanagara.
Skill setnya cukup komplit juga, apalagi kalau ngelihat.
Pokoknya kadang suka main bareng gitu.
Yang pastinya gue yakin sih mereka.
Negara-negara yang join nomination.
Kehilangan kita kalau seandainya kita tidak mendapatkan kesempatan untuk ikut berlaga.
Dan macam-macam itu dicoba digabungkan satu.
Ia membantah dengan tegas bahwa tidak ada sama sekali aliran dana korupsi ke Partai Nasdem.
Gue emang lebih suka sama Amrik.
Singapura, dan juga Thailand.
Ini ya pemain-pemain entah itu lokal, entah impor dan juga naturalisasinya. Apakah ketika nanti ada
Posisi itu kan waktu lu ditunjuk itu gimana?
Suruh akuisisi Freeport yang sudah lima presiden tidak pernah berhasil.
Baik Pak, kami juga mendapatkan informasi terkait dengan tarif ini.
Juga memiliki analisis yang memperkuat hal tersebut.
Adrian kemarin kalau lu nonton pertandingan apa.
Menurut gue levelnya belum seacim ya.
Karena kan industri tekstil ini adalah pasarnya dulu terutama ekspor.
Untuk menyalurkan air bersih pada penghuni rusun.
Nah, ini tim-timnya udah dikasih kesempatan.
Bisa menyulitkan Prawira di first round IBL playoff musim.
Dan menurut gue memang dia sudah siap ya.
Happy New Year 2024 buat teman-teman Abastalk semua. Keren. Bersama gua Abu Christian dan juga Vincent.
Sehingga pendapatan per kapita kita bisa meningkat.
Betul sekali, kita take setelah pertandingan yang seru di seri Surabaya.
Indonesia buat basketnya tuh lebih.
Menyuguhkan pertunjukan tari bagi para pengunjung.
Kalau mau ada highlight boleh sedikit-sedikit.
Bisa lebih apa namanya, lebih paham lah tentang Euroleague.
Menarik untuk ditonton di FIBA World Cup kali ini sih. Iya.
Meramu tim ini menjadi tim yang berbahaya.
Hal yang sama juga diutarakan Nina.
Meningkat level lu, itu kan poin positif buat lu gitu.
Ada ya, sekarang nih yang lebih laku.
Tapi tentunya nanti kita lihat kembali kebijakan dari pemerintah.

Kemudian dijual lagi juga bisa itu.
Tunggu dulu, kalau dengar namanya jadi penasaran kan kenapa bernama janda sih?
Tapi misalnya kita lihat dari beberapa highlight.
Memang dari materi pemain lokalnya sih.
Termasuk menghindari ruang politik praktis untuk sekedar mengancam partai politik.
Faktor obesitas, diabetes, hingga malnutrisi.
Tapi kalau suami suka dengan makanan asin, maka istri harus paham.
Cukup pilih lokasi mobil khas keliling dan tanggal yang tersedia.
Bahwa kekerasan itu bisa dipelajari oleh lingkungan, pertemanan dan sebagainya.
Karena itu tidak bisa dihindari juga ya.
Walaupun saya bersyukur tidak sampai parah atau tidak sampai masuk rumah sakit sebagian besar. Ya.
Tetapi bagi perempuan yang sudah mendapatkan pekerjaan itu.
Bahkan kena batuk pilek.
Jadi nanti tanya ya kalau presiden udah pulang masih mendukung Pak Ganjar Pranowo atau punya pilihan lain ya.
Untuk penyakit ginjal diabetes dan perlunya berbuat lebih banyak.
Ya pemerintah hanya melihat tadi ya.
Siapakah yang player to watch-nya.
Yang banyak membahas kebijakan publik dalam skala global menilai.
Kita suntik 56 juta, tapi baru 40 juta orang.
Atau enggak sama sekali malah?
Pilihan sistem pemilu mau terbuka atau mau tertutup, ambang batas ini mau naik atau mau turun.
Semoga kita bisa tag nanti di jeda match week pertama dan match week kedua ya.
Di Bangladesh, suhu sempat tercatat mencapai 41 derajat Celcius.
Seperti tahun ini juga ada beberapa case ya.
Musik kelentang nunggal mulai dimainkan.
Dari yang sudah direvitalisasi, seberapa signifikan dampaknya terhadap keinginan masyarakat menggunakan transportasi umum itu tadi?
Dan bermain di tanggal 14-15 ya kalau nggak salah gitu. Jadi mereka ada waktu rest lebih lama lah untuk di IBL-nya.
Dan ketika dia bikin akun Twitter.
Lihat rekam jejak Prof Yusril yang sangat-sangat capable gitu.
Untuk kasus positif harian dan juga angka kematian.
Ataupun seorang individu itu dia bisa dikatakan sering menghutang dan sering gagal bayar.
Kayak lu kemarin terakhir mungkin main di Liga India gitu.
Seberapa jeleknya mainnya Bram pada hari itu.
Tidak hanya itu, Ustadz Hasan Makarim juga membantu para narapidana.
Untuk menjaga atau.
Karena netizen milenial udah berpikir tentang substansi masa depan mereka gitu.
Tapi harapnya berharap juga.
Secara latihan pun mereka lebih lama gitu dibanding West Bandit.
Mungkin untuk saat ini ya Bu ya.
Sementara Mahfud adalah figur dengan mendapatkan sentimen positif terbanyak.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.

Bagian daripada persiapan baik itu fisik maupun non fisik terhadap baik itu tim Indonesia maupun fasilitas infrastruktur yang didapatkan.
Di sisa pertandingan musim reguler dan juga andai lolos ke babak playoff.
Dan memberi pelatihan secara berkelanjutan bagi para generasi muda agar hikayat sentra kerajinan Pleret tak hanya bertahan selama satu abad saja. Laisa Nisa, Sidki Irfan, Purwakarta, Jawa Barat.
Tetapi ketika dia melihat ke media sosial, pilihannya bisa berubah.
Kepemimpinan pelatih utama di.
Atau gravel atau lain lah seperti velo gitu.
Memang permasalahannya kehilangan Rizky Ridho menurut saya adalah kehilangan besar.
Qatar ini sebagai tuan rumah Piala Dunia.
Soalnya kan kalau lu kan anak Jaksel.
Kalau tadi disampaikan Pak Gufron, koordinasi di antara kelembagaan yang ada dari APH.
Sekali sayang waktunya ini sudah menjelang, jadi kepada Pak John Dodani, Mas Hani Santoso, Mas Edo.
Di IBL musim depan ya.
Kemudian berkembang, KJRI sendiri pun baru mengembangkan.
Kita bisa belajar tadarus bersama online, semuanya sistemnya online.
Ya itu menjelang isolasi kan sholat Jumat bareng gitu ya.
Karena seperti yang tadi Pak John bilang, kita di Australia ini kan kadang terisolasi.
Seperti halnya Dr. Dolittle.
Ya, sekarang jam 8.42 sampai Gadog tadi perjalanan berarti dari Jakarta Selatan.
Begitu juga ketika lawan Uzbekistan dan melawan Irak.
Cuman karena memang kemudian ada agenda lain untuk mengumumkan cawapresnya Pak Ganjar Pranowo sebagai capres.
Kayak yang bakpia-bakpia yang lain kan pakai oven, pakai gas, kenapa masih mempertahankan pakai arang?
Pemilu 71 itu pemilu yang penuh gontok-gontokan.
Sejauh mungkin bahkan sampai sampai dapetin Naismith Trophy lagi gitu. Jadi ya.
Gitu. Jadi kalau tahun lalu mereka punya Anthony Allen lebih nyaman karena dia punya speed juga.
Apakah sekarang Sudah lebih baik gitu?
Lebih cepat diadili lebih baik, supaya terang benderang pada proses yang dilakukan Pak SEL.
Kalau gue melihat justru di antara Ali Dava atau mungkin Jordan Uy yang mungkin akan dapat menit ya.
Di bulan terakhir Derek main di Indonesia.
Dalam kondisi seperti ini nampaknya petugas harus cepat beberapa orang membuka kunci pintu sel.
Which is yang ada kayak mengandung aerosol, yang berbahan aerosol, yang ada alkoholnya.
Megang bola kita tutup dua orang aja.
Apakah memang gugatan-gugatan ini nantinya juga akan sangat punya pengaruh cukup besar terhadap pasar modal yang ada di Indonesia, Mas Joshua?
Gue tadi juga mau nyebut itu sih Aaronson.
Jj Rizal, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.
Terutama ya misalkan tadi gue sebutin ada Reza yang bisa step up banget.
It's a good idea kalau misalkan mau menyewa lah ya dalam tanda kutip ya.
Kan nanti pelantikan di Oktober.
Seperti bayaran dari festival lain dan pendanaan dari Brunswick Music Festival.
Dalam artian bagaimana bisa mendorong lagi penciptaan lapangan pekerjaan.
Apa sih dia lagi pakai musik si bandnya itu. Apanya?
Jadi wajar aja orang.
Akhir pekan biasanya menjadi puncak keramaian pengunjung di pusat perbelanjaan.
Tapi sekarang ini kan ideologi itu makin cair.
Pemain muda juga buat ngebuktiin di FIFA World Cup.
Artinya secara konsep, secara feel-nya.
Mulai dari obedience atau ketaatan, agility atau kelincahan, hingga proteksi bagi pemilik anjing.
Ya, gue harap dia bisa menjadi apa ya.
PT Kereta Cepat Indonesia China KCIC telah melakukan uji coba kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Nggak ada angkutannya, bis akap nggak mau.
Lembaga pemasyarakatan juga melakukan pembinaan.
30%. Nah, jadi mereka nggak perlu kendaraan pribadi.
Nggak mungkin ada orang PKI terus masuk Masyumi gitu kan.
Berarti kurang lebih 20 kali makan ya untuk satu bulan ya.
Jadi anak-anak nanam kemudian dipanen dan dimakan sendiri gitu ya.
Dan juga meringankan untuk kedua terdakwa.
Dari sejarahnya sebenarnya mereka sudah di modern era ya, terutama dia dia udah.
Di situ. Selalu dapet itu dia makanya.
Khususnya investasi di pasar modal.
Yang pertama, ketika dia pilih draft,
Menuju ke playoff 4 seri lagi.
Tapi kan dari fashion nih kan.
Klub yang bawah misalnya.
Mereka dapat pelatih yang menurut gue sih.
Jadi kalau netizen bilang itu ada plot twist gitu.
Cuma ada mau tanya sedikit nih Pak.
Sehingga setiap tahun kita saksikan.
Menarik emang si Euroleague untuk kita bahas sih kayak selanjutnya ya. Karena.
Ya kita lihat aja nanti apakah coach Anthony Garbelotto.
Terus gue tanya, Hayley Williams, kenapa?
Cuma kan sayang waktu itu kan ada COVID-19 yang.
Serabi Notosuman hanya ada dua varian, original dan coklat.
Jadi misalnya untuk anak sekolah mereka drama.
Pagi-pagi sekali saya sudah berada di dapur.
Petugas juga melakukan rapid test kepada kucing.
Bagus, bukan oke lagi sih, bagus lah.
Sehingga biasanya selalu mentok gitu ya pembahasannya.
Kita mau beli 30.000 itu bisa sekitar 600 ton per day.
Setelah kebakaran, pasar ini dibangun menjadi 6 lantai.
Nah, itu kemungkinan di tulang belakangnya ada.
Seperti Besovic, seperti Anthony Allen di tahun lalu gitu. Tapi dia butuh juga pemain yang punya speed.
Memang secara size tapi mereka ngapain ngambil pemain kecil lagi gitu.
Jika dihitung, total perjalanan yang mereka lakukan bisa mencapai 4 jam dalam keadaan normal.
Kami siapkan fasilitas-fasilitas baru.
Dari Anda. Informasi.
Sekarang justru lebih banyak anak-anak mudanya karena internet juga accessible juga.
Termasuk juga menjalankan ketaatan terhadap peraturan-peraturan.
Apa yang menjadi argumentasi Mahkamah Konstitusi?
Karena kami pria-pria ini perlu
Kita kan masih aspek pemidanaannya yang dilihat.
Itu kemudian juga dikonfirmasi ke Sambo.
Ya sudah, yang penting masuk dulu deh, yang penting jadi dulu. Itu yang paling bahaya menurut saya.
Salah satu match up yang memang paling ditunggu-tunggu oleh IBL fans ya, bisa dibilang.
Nggak langsung nekunin basket. Jadi kayak gimana sih, kayak jadi di sekolah itu tuh emang boomingnya tuh basket dibandingin futsal sama bola gitu loh.
Justin itu deket sama pelatih Walnut. Kan dulu nama sekolah gue Walnut High School.
Kalau perharinya ada aja yang terjual sekitar 2, 3 gitu.
Vaksin merah putih akan diproduksi secara massal pada semester pertama 2022.
Dan menurut gue ini jadi pembuktiannya dia juga nih.
Tapi ketika mereka masuk ke mahasiswa.
Mbak Dini, kegiatan Mbak Dini di sana ngapain aja jadinya selama Ramadan ini?
Begitupun dengan Bali ya, yang secara keuangan mungkin lagi nggak enak nih.
Agak-agak sulit buat adjustnya ya nantinya.
Associate Professor Mark Gregory dari RMIT University mengatakan pemeriksaan terhadap pemadaman layanan secara nasional ini sangatlah penting.
Orang bule mengatakan necessary but insufficient gitu.
Nah, untung pada waktu itu.
Baik, kenaikan yang tinggi itu salah satunya karena inflasi, faktor inflasi yang digunakan untuk menghitung kenaikan tersebut ya Pak ya?
Nah, ini makanya dengan banyaknya pemain yang didatangkan nih tadi ya.
Sehingga orang-orang yang memilih partai tadi suaranya jadi terbuang.
Jelek-jeleknya sama kayak Sandi gitu.
Tapi masalahnya tidak akurasi nih.
Lalu kami merasa bahwa kok anak-anak muda ini.
Free agent dan tim juga udah gak bisa nampung karena memang secara.
Baik, kalau maju mundur revisi tersebut.
Dalam wadah paguyuban ini, mereka terbiasa tidak berkompetisi meski sama-sama membuat bakpia dengan lokasi produksi yang berdekatan.
Jadwal semulanya kan tanggal 17 tuh. Jadi tidak akan berubah kalau jadwal tetap sesuai rencana.
Kita tunggu nanti bagaimana Hakim MK memutuskan perkara batas usia capres-cawapres di bawah 40 tahun ini.
Jadi ini yang menjadi kecurigaan kita bersama lah begitu.
Cuman kalau gue melihatnya sih ini jadi senjata rahasia buat Pelita Jaya.
Artinya Bapak maju terus ya Pak ya dengan segala resiko dan juga tekanan.
Untuk yang pinjol itu ternyata dia kredit konsumtifnya sudah sampai 60% dari total kredit yang dipinjamkan di pinjol.
Dan itu menyulitkan pelaksanaannya di lapangan.
Prawira bisa tampil meledak di partai final.
Walaupun ya kita nggak tahu nanti season ke depannya akan seperti apa.
Tetap semangat, tidak putus asa untuk berbagi energi, untuk mewujudkan mimpi bahwa kami di sini.
Pilihan DPRD RI, DPR RI dan DPD.
Kayak Dani Ray, Fieri gitu, Gabu.
Ya begitulah lawan-lawannya.
Gerakan yang harus wajib dikuasai oleh seorang
Ini pure peran seorang bapak nih, Bu.
Namun, ketidakpahaman masyarakat akan
Kemudahan bertransaksi perbankan hanya melalui telepon pintar jadi daya tariknya.
Juga gue tau lah anak anak bola sama anak anak basket tuh.
Agar sekarang Nike apa nih Air Jordan atau Nike SB segala macam gitu.
Mendapat tekanan yang cukup keras. Misalnya dia harus jatuhnya yang berguling-guling atau bagaimana, nah itu dia baru patah. Nah, kalau pada pasien
Ya nyuci baju, Pak, kan terendam semua itu.
Pendapat DPR bahwa presiden melanggar hukum.
KUHP.
Ada beberapa tips bagi investor perorangan saat memilih saham ketika fenomena windows dressing.
Yesaya, Agassi, Arigi, Aldi mungkin yang pasti dia bergeser.
Tidak semua hak yang diatur secara konstitusional itu.
Juta rupiah ia gelontorkan sebagai modal awal untuk membesarkan Sewa Baju by Della dan.
Aduh, lupa lagi ya. Habis gajian, sok-sok healing. Habis gajian kan lupa ya, gajian.
Posisi kan yang nggak tergantikan sebenarnya kan Anthony Bean ya.
Namun persoalan menghadang dan tak kunjung terselesaikan.
Kita masih tag di hari yang sama tanggal 4 Januari.
Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Apakah masih ketat prokes, macet atau tidak? Berapa lama ya perjalanannya?
Tapi sejarah politik itu penuh konflik.
Dan apalagi sekarang kan kita tahu.
Alias buah dan marshmallow yang berselimut coklat.
Ya melihat kayak pemain Fafa itu kan sebenarnya.
Saya menikmati dengan apa yang sudah sudah sudah diberikan. Ya siapa yang tidak
Sebenarnya kalau dilihat datanya, apakah memang titik atau luasnya ini semakin meluas setiap tahunnya atau seperti apa? Ya.
Hmm, ya ya ya ya. Lu udah pernah steam sama Jalu belum? Kayaknya kalau lu steam sama Jalu orang gak akan dapet rebound dah.
Bencana alam yang terjadi di musim hujan. Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.
Kira-kira tim yang lain dapat apa aja ya? Wah, ternyata ada gurita, baby crabs, jus stroberi, jus jeruk, dan
Kalau nggak salah di Dewa kemarin itu.
Ya, ini pergerakan itu dinamika di pasar modal itu masih akan bisa mungkin, dia sangat bisa mungkin terjadi.
Ya. Kan ini juga tambahan ya. Ya. Kita kan juga
Isu memanas soal perpanjangan masa jabatan presiden ya.
Dengan Anthony Erga tadi.
Terus gue langsung gue tanya, lu lagi buat konten, kamera lu mana?
Pak Tony, kalau tadi mungkin tantangan, salah satu faktor tantangan yang disebutkan oleh Pak Joko.
Bahkan sudah inisiatif DPR itu sudah sampai balik untuk menjadi draft.
Antara pemain asing, antara pemain lokal.
Karena itu sejak November tahun lalu itu tadi yang saya sampaikan bahwa pemerintah Korea Selatan sudah memiliki program untuk menuju.
Ya, selamat pagi Aldi. Saat ini saya berada di Transmart Cilandak.
Distrust lagi masyarakat kepada pemerintah.
Belinya. Kayak sendok ini sebenarnya ih lucu aja gitu, tapi aku kurang tahu pakainya buat apa. Tapi
Dua seri terakhir ini di Bandung dan Jakarta.
Kalau musim lalu kan 4 tim baru masuk.
Menurut gue nggak mempunyai point guard.
Kami bahas malam hari ini bersama Direktur Eksekutif Perludem Khoirunnisa Nur Agustyati.
Bentuk kubah melengkung tipis dan tidak cembung.
Atas insiden ini, Bu? Ya, kita tidak.
Karena kan waktu itu kan memang Dewa tuh mengambil pemain tuh sebelum keputusan tiga pemain asing ini keluar kan.
Arigi juga mungkin bisa dimasukin dalam situ.
Menginginkan lebih banyak dana untuk program kesadaran.
Kalau warna yang campur itu Rp3.000.
Kalau PJ SM udah sama-sama aja sih PR-nya ya.
Salah satu alasan yang melatar belakangi kemarahan tersebut adalah di mana RKUHP dinilai
Mungkin kalau ngomongin shooter mungkin ada Dhani.
Sekarang saya mau lanjutin habisin dulu ya.

Ini juga menunjukkan ada kemungkinan ataupun ada potensi bahwa pemilu presiden khususnya ini akan berlangsung hanya satu putaran.
Ada Hengki Infandi cuman.
Termasuk aktif mendorong masuknya investasi dan insentif perdagangan ke dalam.
Dan untuk lawan Jordania jujur aja gue gak nonton banyak.
Nah, ini yang kita khawatirkan itu ya bisa merusak ekosistem gitu.
Supaya kelihatan apa? Besar gitu.
Pertama di Enzo Court tuh pas kapan?
Kali ya. Iya. Oh iya. Ini kayak ada kakak.
Mengasih kesempatan ke pemain-pemain lokal kita.
Bersama perusahaan efek secara gratis, baik secara offline maupun online.
Hang Tuah dan itu juga lumayan ngebantu Hang Tuah yang waktu beberapa scrimmage tuh masih kekurangan.
Beberapa pemain asingnya juga saling ngebantu.
Satria Muda mampukah keluar dari tekanan yang begitu besar ini ya.
Tapi kalau kita bicara udah kampus negeri di kampus-kampus yang besar, di kota besar yang ngetop-ngetop itu,
Gak tahu deh bisa pindah ke IPS atau enggak. Oh. Kenapa?
Kan memang kecepatannya berbeda ya dengan sepeda lainnya.
Kembali lagi kita di Hamin 1 IBL Indonesia Tip Off di 2023 ini. Masih bersama gue Abo Christian dan
Jadi kita tinggal, oh yang ini nggak ada nih, kita bikin baru.
Pertama-tama melalui CNN Indonesia saya kembali mengucapkan rasa duka cita yang mendalam.
Penampilan live musik berlangsung sekitar 1 hingga 2 jam mulai pukul 6.30.
Saatnya saya mengakhiri perjalanan saya di Weekend Getaways kali ini.
Khususnya untuk bisa mengajak masyarakat terus menggunakan transportasi umum ya.
Dan it's a good thing buat Pelita Jaya juga ngambil si Brownlee sih. Emang.
Apakah akhir-akhir ini kamu sering merasa lengket?
Kalau kasusnya untuk pelatih gimana, Pak?
Supaya ya anak anak ini bisa lebih siap ketika.
Yaitu Lembaga Pemasyarakatan Batu, Permisan, Besi, dan Kembang Kuning.
Sampai sekarang gue sendiri masih nunggu.
Masih mengunggulkan dua tim teratas.
Kompetisi yang lebih banyak lagi.
Dan jadi salah satu hal.
Bahkan menjadi atraksi wisata budaya yang sayang untuk dilewatkan.
Kiang Lim yang tuker-tukeran di.
Ada main dishnya, itu yang protein-proteinnya.
Jadi kalau mula-mulanya itu semua yang dinamai pakai ba itu mesti daging babi.
Pemerintah federal, pendengar, telah meluncurkan peninjauan terhadap bermasalahnya jaringan Optus yang mempengaruhi jutaan pelanggan.
Dari kepergian seorang Abraham.
Tapi sebenarnya baru buka Desember tahun lalu loh.
nah ibu saya ri ini lebih beruntung dibandingkan dengan teman temannya
dua puluh tujuh berarti tanggal tiga hari lagi bakal ada playoff pertama dari first round ada dua ada
Lah. Seru juga soalnya ngomongin karirnya ini.
Ya. Tapi di sisi lain Indonesia juga nggak kalah.
Antusiasme dari masyarakat sejauh ini seperti apa sih?
Dan terbentuklah sentra-sentra baru.
Meskipun ukurannya tidak terlalu besar, harga durian ini bisa mencapai Rp450.000 per kilogram.
Enggak, jadi kalau bubble itu kan dia tertutup.
Yang sebenarnya terintegrasi antara bola dan basketnya gitu. Jadi.
Oh, tapi ini lu turunan main basket berarti kalau ngomongin turunan main basket, keluarga lu ada yang main basket atau enggak? Backgroundnya?
Sritex ya menurut gue nggak ada salahnya juga gitu ya.
Gue ngeliat dia beberapa kali juga cukup hustle.
Ini yang dibawa, yang di sini kan sekarang di Sabang kan mau dibawa ke Banda Aceh.
Kalau ini nyelip kan satu kan.
Broker-broker yang mungkin legal di luar negeri sana.
Ada beberapa pemain yang baru balik dari timnas.
Tiga juga akhirnya hadir di gedung KPK Jakarta untuk menghadiri Paku Integritas KPK, acara yang diselenggarakan KPK.
Sudah mencapai angka 1,12% pada Maret 2022.
Untuk mencegah Dewa United menang dari mereka.
Kontrak yang diinginkan oleh si Nikola Mirotic dan akhirnya jadi bola panas.
Mobil gitu nggak ada. Terus dicari suami saya ketemu, kurang tahu ya, mungkin saya yang kurang teliti.
Itu sih, itu aja sih udah banyak dibahas.
Orang tua juga harus memastikan kenyamanan balita selama di perjalanan.
Ke Kelapa Gading bareng Kak Ogi kebanjiran sih.
Tapi dipakai sama karyawan Indomaretnya.
Gimik politik memang sulit lepas dari politik tanah air.
Kemudian sudah kita peringatkan juga ya kan, jangan sampai kemudian terus menyebarkan.
Langsung bertahta sebagai Ketua Umum PSI.
Paling banyak sih di kita paling 500 karena areanya 5,8 hektar.
Saat ini temuan sementara.
Penyakit pada kulit yang membuat kondisi kulit nampak berbintik-bintik.
Tapi belum tentu mungkin yang di Bandung.
Apakah Greg atau Yonatan bisa bantu.
Akhirnya terlupa ya bahwa ada nilai-nilai.
Kalau misalnya kalau kayak kerudung biasanya.
Pasti dia akan bicara dengan Menko apa namanya itu koordinator ekonomi kan.
Mustahil presiden akan sibuk di tanggal 19.
Ya, jadi kemarin akhirnya sih PJ sama Pacific tetap main.
Mahkamah akan menyerahkan kepada pembentuk undang-undang.
Ketika memutuskan menyatukan antara pilpres dengan pileg.
Kemudian Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Jadi kalau saya lihat emang virus ini sulit ditebak.
Seperti bakpia 703 dan 714.
Sehingga ekonomi kreatif kita bisa terus berkembang ya.
Ya, jadi gini, ini memang dilematis ya.
Dan di situ yang tadi gua nambahin lu, Bo.
Yang ternyata gak bisa juga nih untuk mengisi.
Dan bisa lu bahas mungkin.
Tadi gue lupa sebut juga Derrick Michael.
Di beberapa kompetisi yang.
Variabelnya bukan hanya ambang batas.
Update terakhir sih, terakhir gue dengar dari Prawira, Prawira mereka minus Lobu. Karena
Nggak pernah cerita. Kurang tahu deh, mungkin emang suka janji atau gimana gitu kan.
Terus Prastawa juga seperti lawan Arab Saudi.
Nah, dalam school committee itu berdasarkan undang-undang itu diwajibkan bahwa dalam school committee harus punya nutrisionis.
Padat banget ya. Kayaknya kalau tiap hari bikin episode.
Dalam satu bulan, ribuan baju kucing ia produksi.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 di pasal 169 huruf Q.
Pengecekan di aplikasi Peduli Lindungi apakah.
Partai Nasdem di kantor DPP Partai Nasdem Jakarta.
Tolong dong dibongkar bukan hanya yang itu, tapi pejabat yang A, B, C.
Raffis Ari, Arief Tidiawan, Jakarta.
Mohon Bu Ket yang menjelaskan.
Hal ini disampaikan Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung,
Misalkan itu pakainya tepung terigu gitu.
Putra asli Borneo ya bisa dibilang ya.
Satria Bengawan Solo yang sejauh ini cukup solid ya.
Miliar ini diajukan oleh Menteri Olahraga pada saat itu.
FIBA Asia Cup siapa pun yang main menurut gue sih.
Yang selanjutnya disebut Kemenko PMK.
Itu yang saya bisa sampaikan baik itu dibanding keadaan terminal tersebut sebelumnya. Gitu.
Yang menyediakan semua keperluan konsumen.
Namun tempat ini merupakan Masjid Lautze yang sudah ada sejak 1991 silam.
Kemarin kalau nggak salah hampir nggak ada ya.
Artinya mereka bisa dikalahkan juga oleh tim dari Asia Tenggara.
Yang daerah masih kumuh gitu kan, ada seperti itu.
Karena mereka pun masih terlihat meramu-ramu timnya ini mau dibawa ke mana gitu. Mhm.
Apakah mereka coba membongkar pemain asingnya?
Gibran memiliki artikulasi yang bagus ketika dia menyampaikan kepada audiensnya.
Jadi mereka bisa dapat dampak negatifnya.
Sekalian, ia ingin mengajukan pinjaman.
Ini merupakan gelombang dengan frekuensi 8 sampai 12 Hz.
Hengki Lakai. Yang Hang Tuah kan?
Jadi Jacob juga gue harap dia bisa step up di next time untuk Prawira ya.
Ada yang mau, ada yang bisa.
Kemudian Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan.
Nah, ketika antar provinsi kan sebenarnya asal dan tujuan dari angkutannya itu baru mencapai ke pusat-pusat kotanya kan.
Tadi kalau di episode 2 kita bahas role player. Role player. Nah, ini akan menjadi apa? Menjadi kartu kunci.
Gue melihat malah Najee Liang yang cutting cutting inside ke dalam gitu.
Materi pemain lokalnya, rotasinya juga Coach Steve di musim ini agak kurang juga, Chan. Ya Pandu gitu ya, Pandu juga.
Lalu juga bagaimana mempererat hubungan antara partai politik dengan konstituennya.
Pompanya kita bisa lihat di dalamnya ini sangat deras.
Dewa sama Hang Tuah ini salah satu yang menarik juga.
Anak-anak muda kemarin masih bisa dijaga.
Nah, ini yang menjadi kesedihan tersendiri untuk masyarakat terdampak.
Nggak jauh beda dengan.
Kalau anak basket tuh kebanyakan emang pendidikannya diutamain.
Gue nggak yakin sih seorang Julian nanti bakal dapat menit banyak.
Bahkan, lintasan rel juga ikut tergenang.
Jangan saling nyinyir gitu.
Nah, itu kan masuk dengan harga yang
Ini kan seolah-olah bahwa memberikan bantuan untuk A, B, C, D.
Dalam tanda kutip kita ajang uji coba.
Gue gak tahu temen temen yang lain melihat hal yang sama atau enggak.
Muka-muka dari Dewa United kayaknya beberapa karyawan juga sih yang familiar kayak.
Lembaga pemasyarakatan juga sangat membutuhkan peran Hasan Makarim.
Iya. Waktu itu masih dua tangan, jadi ya bilangnya tengah.
Dan kita lihat nanti ya siapa yang diambil untuk asingnya oleh Coach Every Meldy.
Justru hampir semua pemilu itu digabungkan di satu hari yang sama kecuali pilkada.
Kalau gue ngeliat si Lohon nih semakin males gitu kalau gue lihat defense-nya ya.
Ini memang butuh waktu, butuh apa ya, pendekatan pada penggunanya.
Nah, artinya kan itu kan.
Tapi kalau dari perspektif sepak bola, saya pikir kita harus jujur mengakui bahwa lawan kita Uzbekistan memang bermain lebih baik ya.
Kemudian juga sering kali kalau kita di pinjaman online ya.
Pemain-pemain yang bisa tugasnya rebound.
Gue melihat ketika mereka bermain di FIBA Asia Cup aja sih.
Karena paling tidak dalam kasus perundungan itu sering kali pada konteks senior junior begitu.
Apakah betul soal korsleting listrik, Pak Yasona?
Kemudian etika di meja makan, bagaimana mereka harus bisa merapikan chopsticks, sumpit.
Gak apa-apa nyebut agama, gue Prawira juga.
Karena dia lumayan oke kalau marking.
Ya, Mark Dunbar bisa berkontribusi dengan.
Jadi sebetulnya persoalan isu ambang batas ini ya ini selalu muncul gitu ya dalam pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu.
Terus si Michael juga bisa mengejutkan kita semua.
Bitung itu Sulawesi Utara, Manado ya.
Gue ada tiga pemain.
Peningkatan masalah yang lebih besar.
Namanya musik independen kan, musik punk.
Yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today. Sama, Mbak Nisa, Mbak Sarah.
Jangan sampai banyak suara yang terbuang.
Kalau sekiranya pemilu tidak bisa dilaksanakan.
Pemilik bisnis, Dines Basumal, menyebut bisnis tekstil ini menjanjikan.
Seluruh kostum yang memenuhi lemari galeri.
Oke, masih ada lagi untuk pollingnya.
Dia hanya masukin 16 dari 31 percobaan.
Sehingga sistem pemerintahan kita menjadi kuat.
Dengan keunggulan ataupun cuan yang bisa sampai cukup besar itu kan kemudian ada yang dinamakan margin call.
Itu tahun ini kita daftarnya.
Terus gakuran, tau gakuran nggak?
Ya ampun, enak banget deh. Super otentik. Jadi lupa kalau ada di Tangerang, dikirain udah
Dan beberapa tim Eropa yang mengejutkan.
Gue kan kemarin kan lama di bola.
Filosofi makan bedulang ini adalah rasa kebersamaan dan saling menghargai antar anggota keluarga.
Tetapi posko yang offline yang ada di kantor Dinas Pendidikan ini juga dibuka untuk orang tua yang butuh bantuan.
Australia masih cukup solid sih, apalagi dia punya Matisse Thybulle di sisi.
Ketimbang dia di Bali ketika di awal-awal. Betul.
Soalnya dia disebut Lord Wenas.
Nah, ini juga sebenarnya kurang dipikirkan oleh MPR ketika mengamandemen UUD.
Promise bakal lanjutin jadi pemain bola.
Mungkin bisa dibagi kepada kami informasinya nih.
Saya akan membantu orang-orang di luar sana yang melakukan isolasi sendiri.
Robot trading itu termasuk bagian daripada automation trading management.
Salah satunya ini nih, Bukit Seger di Kabupaten Lombok Tengah.
Saya tahu Anda banyak akan berkomunikasi, mengurusi jenazah warga binaan itu dan juga bertemu dengan keluarga.
Kalau visualnya ini yang saya takjub dari K-pop sekarang ini rasanya kayak visual video game.
Dan menurutnya perdagangan ilegal.
Karena sesuatu informasi itu disampaikan ke kita dengan cara yang halus.
Aduh ini lawannya gimana nih mainnya gitu.
Desyari Tonang, Maria Oktober, CNN Indonesia.
Tapi di second round ini ya mungkin ada faktor juga saat dia jatuh ya kemarin ya.
Kelihatan habis 31 poin malah jadi ngedrop kemarin.
Ibu Eka, ini bisa dijelaskan untuk proses di Transmart sendiri ini berapa dosis perharinya dan targetnya untuk siapa aja sih, Bu?
Maksudnya kan Avan, Lau, Rogun, dan TBB ini kita nggak pernah perkirakan mereka akan keluar di tahun ini gitu.
Tadi gue udah mikir-mikir ya.
Cost-nya juga lumayan besar gitu kan.
Perempat final kayaknya. Iya, iya. Dan habis itu nanti kita bakal review juga sedikit. Preview ya berarti ya, preview untuk pertandingan semifinal. Tapi tadi sebelum itu, biasanya tadi udah ngomong kita bakal ngebahas dulu sedikit. Ya.
Apakah akan mengganggu kesetaraan dan keadilan pemilu kali ini?
Atau akan dia coba juga bisa menembak di luar gitu karena secara.
Ketika ngelakuin scrimmage game dan lain-lain.
Kemudian ini beberapa kan ada yang kawasan emisi gitu ya.
Terus setelah saya bergabung untuk ikut tari.
Oh, oke, berarti Ya. Waktu itu saya masih SMP dan saya jadi aktif membantu partai politik ya.
Ini yang sudah beroperasi sejak 2 Oktober kemarin, Dea dan Freddy.
Melihat kondisi yang saat ini cukup.
Misalnya ke pasar Afrika misalnya.
Dan di Indonesia terkumpul 41 member aktif.
So-so lah ya menghadapi Iran.
Memang pemilu itu tidak terlepas daripada power politik dari mereka yang sedang berkuasa.
Gatot Trihardianto, Akun Coro, Jakarta.
Jadi sahurnya sekitar jam 3 sampai setengah empatan, tergantung harinya.
Ada ya maksimal, kalau ada maksimal 100 saya juga ikut 100.
Meski masih sanggup bertahan, para perajin keramik tradisional memiliki kekhawatiran akibat sulitnya proses regenerasi perajin muda.
Kan akan lebih efektif juga pola pemerintahannya, Mas.
Berarti long story juga ya cerita hidup lu ya?
Lu freelance jadi relasi makin banyak.
Kayak apa gempa megathrust itu misalnya kan.
Ya, take it easy boleh. Ya kan?
Ada Nuke juga yang kembali ke BPJ.
Biasanya memang antar partai politik, antar fraksi-fraksi ini sudah punya hitung-hitungannya sendiri.
Sehingga nama baik keramik Pleret bisa terjaga.
Begitu mendengar suara tembakan peringatan, dengan sigap anjing ini langsung menerjang masuk ke dalam mobil tempat buruannya bersembunyi.
Enggak sih, cuman kayak kan sering tuh diajakin main futsal kan sama teman-teman. Masih takut aja nendang keras. Iya.
Kalau misalnya ini nggak ada COVID, nggak tahu nih nanti persiapan udah kayak gini.
Ya, artinya begini, bahwa jangan menyerahkan persoalan pendidikan itu pada sekolah ya.
Kalau gue sebenarnya concernnya cuma ke ini sih.
Dan saat ini juga masih ada yang mengeluh terkait dengan headway.
Kedengeran jelas. Gimana kabarnya?
Ngambil game pertama itu jadinya.
Beliau presiden yang terbaik ya.
Pengunjung harus menjelajahi satu persatu lokasi untuk mengetahui keistimewaannya.
Gue Ezra Damara Putra, sampai ketemu di podcast selanjutnya.
Sangat bagus sih untuk ini dan emang membantu banget.
Jadi transparan ada emotnya ya. Heeh.
Selain itu ada juga parameter karena revitalisasi ini kan kita sifatnya merombak cukup besar ya.
Pakaian ketat dapat memicu iritasi pada kulit yang menambah potensi keratosis pada kulit.
Diperkuat oleh seorang Braden Francis, belum ada Jared Shaw. Memang udah ada Jared Shaw-nya udah ada.
Mau buat camilan, buat sarapan, bebas.
Yang akan jadi PR bagi Pelita Jaya kalau misalnya nanti.
Sebelum kita terlalu jauh, saya mau ajak Anda dan juga Mbak Tika, kita akan lihat soal sentimennya dulu. Iya.
Jadi kadang-kadang kan kita juga apa namanya mempelajari sejarah.
Masih bisa tetap fokus dan juga.
Jalan tengah dan berpegang pada putusan Mahkamah Konstitusi, salah satunya mengubah pasal penghinaan.
Manajemen pemain juga itu penting ya karena Fafa ini. Penting.
Ada isu soal Verdi Sambo, soal JIS tiba-tiba menurun dan Bjorka ini tinggi sekarang.
Oleh Pak Idil tadi. Idealnya Pak, sebenarnya mulai menyiapkan dan menghitung biaya pendidikan anak ini sejak kapan?
Sebenarnya Anda sudah melakukan trading forex.
Favorit jawabannya Andakara Prastawa ya?
Gue juga setuju dengan Kak Ujo dan Kak Augie yang bilang kalau misalkan jeda ini tuh membuat tim tuh jadi kayak start kembali gitu dari awal lagi nih kayaknya.
Kalau kita udah sempat singgung juga di podcast sebelumnya.
Tidak adanya Wenas di roster.
Jadi itu salah satu keinginannya, dan dari situ timbullah gagasan untuk membentuk semacam wadah.
Sangat mewajarkan di game melawan Arab ya.
Beliau tanya-tanya siapa yang bisa diajak bareng nih.
Ya itu yang cukup lumayan lah buat tim-tim yang bisa dibilang udah punya.
Ya, itu lebih banyak menurut saya karena faktor kekecewaan kita ya.
Ya memang kalau lu lihat gamenya sih, wuh.
Berita terkini untuk SBS Audio Program Bahasa Indonesia hari Jumat 22 Desember 2000.
Beberapa series ke belakang kali ya. Benar.
Langsung melalui program program bantuan sosial.
Ini berarti 6 hari ya kita tag tuh di tanggal 8 Agustus.
Pak Ikrar Nusa Bakti, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Tapi gue coba aja gitu kan.
Ia berbicara pada bulan September yang lalu tentang peningkatan akses terhadap obat oral.
Roast marketnya mungkin jomplang jadinya lebih lucu gitu kan.
Salah satunya dipicu oleh sentimen pasar global.
Itu tapi buat pelajaran juga sih menurut gue untuk pemain-pemain rookie next next next year ya.
Nah, lumayan kan nanti ketika pertemuan di ruang mana gitu kan. Nah,
Sebelum kita berbincang dengan pihak yang akan banyak mendapatkan kerugian.
Game kali ini ya dia cukup oke lah.
Lihat, ya, gue harap sih Brandis bisa apa ya, bisa mengerti pemain-pemain lokalnya juga karena.
Akan berlangsung sampai setidaknya beberapa bulan lagi.
Di sequence yang dia dapat free throw gitu kan.
Ya, gue mau nambahin shout out sih untuk Yeskiel ya.
Dengan perkembangan tersebut, pertumbuhan ekonomi tahun 2024 diperkirakan meningkat.
Sebagian besar sampah bersumber dari hotel dan restoran.
Wow, tampil sangat kelat sekali lawan SM.
Yang mendaftar nanti total sekitar 300 ribu.
Ada juga yang masih tanah, belum pernah dibeton.
Menitnya, role-nya tuh udah.
Beberapa di antaranya adalah isu pengurangan pembelian aset dan kenaikan suku bunga, misalnya tahun 2013, perlambatan ekonomi Cina yang terjadi pada tahun 2015.
Ya itu dengan cara apa?
Karena mempunyai musim yang sangat luar biasa.
Floor general lah untuk PJ di lapangan gitu.
Kaleb dan lain-lain kan mainnya lebih keluar gitu. Makanya.
Saya ngerasa ada rasa cinta untuk melestarikan budaya pesisir Sibolga ini.
Dan ini bisa jadi.
Di mana bencana banjir dan longsor terjadi sepekan yang lalu dan melahirkan banyak korban begitu.
Udah banyak tapi ya nggak ada bantuan yang luar biasa dari para pemain asingnya gitu.
Khususnya dari sisi permintaan.
Thomas Robinson atau KJ McDaniels mungkin.
Perbendaraan dan Anggaran Negara atau Omspan Kementerian Keuangan.
Di mana maksudnya luar negeri gitu.
Man of the Year, gue ada dua nama yang mungkin.
Saya selaku bendahara umum tadi malam sudah mengecek langsung ke rekening partai.
Berarti kalau ada warung di situ kan mesti ada yang makan di situ kan.
Lini sosial masyarakat terjadi kekerasan hari ini ya.
Mungkin tidak satu partai pun yang lolos.
Pada tahun 2012, Denny berhasil mendapatkan perubahan hukuman.
Dan udah gak segedebak-gedebuk musim kemarin.
Ngeliat yang mainnya kok kecil-kecil gitu kan.
Seperti tidak menemukan sentuhannya aja gitu.
Namun bagi mereka yang belum mendaftar, maksimal penukaran hanya sampai 1,8 juta rupiah saja.
Jadi memang saya pesan paling begini, jaga keikhlasan.
Jadi saya ngelihatnya, oh masih aman.
Tapi juga SDM daripada kualitas tim sepak bola kita.
Kemudian sebelumnya tiga sungai di Purwodadi itu.
Naturalisasi heritage, tapi di apa sih namanya di BCL ini dia akan berstatus.
Lu di smp mana tuh berarti?
Udah nggak mengharuskan gitu kan.
U20 menempatkan isu ketenagakerjaan pemuda di presidensi G20 tahun ini hadapi bonus demografi.
Dan menerima hukuman yang sedang dijalani.
Pak Joko, Kementerian Perhubungan pemerintah kan ingin mendorong masyarakat untuk selalu menggunakan transportasi umum.
Karena ini kayaknya bisa jadi salah satu acuan juga.
Nggak sih GoFood? Ini belum diputusin, nanti kita putusin.
Oke, ya kalau misalkan kalau dari gue sih, gue melihat ini PJ dalam tiga pertandingan ini. PJ atau
Sebelumnya ada yang bikin poster Mbak Puan Yusri.
Gua yang pertama sih.
Adalah Hurmayani, penggerak literasi yang mendirikan Rumah Baca Nusa pada
Nanti aku bisa main di mana, yaudah aku main di situ.
Kalau di Amerika ada distrik Bronx di New York itu, kalau di Cadas ya barangkali Negara Beling.
Yang antara Dava atau Aven step up, ya harusnya Pacific sih udah kunci game itu ya lawan BPJ. Tapi sayangnya memang terlalu tergantung dengan seorang Jelin dan Stephen Hurt gitu.
Tapi kemarin sempat dibopong tuh di sebelum lawan Dewa.
Meskipun aku deg-degan, tapi it's a happy thing gitu.
Iya, gue juga setuju ya Santi Aldama salah satu pemain yang.
Jadi nyokapnya juga mau gak mau pasti dukung lah ya pasti.
Jika dibandingkan dengan April tahun 2000.
Semuanya butuh proses yang begitu panjang.

Prawira Harum Bandung, Satria Muda Pertamina Jakarta, dan juga Pelita Jaya Bakrie Jakarta.
Sisi guard, apalagi mereka kehilangan.
Adalah platform yang paling banyak di-share.
Untuk membantu PJ even di IBL atau di BCL nanti? Di.
Saya dan teman-teman sepakat untuk berkompetisi pada beberapa permainan yang kami jajal, termasuk di area X-Zone ini.
Itu sih simpelnya ya. Menurut gue yang.
Kalau di RCTI Plus biasanya agak kejet-kejet sih.
Eits, sebelum memulai aktivitas di sini, pastikan untuk memakai kaos kaki khusus yang dijual Rp20.000 di kasir.
Gue juga beli nih, jangan salah nih. Banyak dari nyokap. Cuman secara Nih.
Tetapi waktu itu KPK malah tidak mengurusi itu.
Terus sholat, sholat tobat, sholat sunnah gitu ya.
Itu pasti nanti ada pengeluaran lagi, ada adjustment gitu.
Bahkan Pilpres 2024 kemungkinan besar hanya akan berlangsung satu putaran saja.
Di mana terjadi pertandingan sepak bola.
Terus nanti kita juga bakalan bahas tentang Champions League Asia nih.
Prawira memang unggul ya di dua game awal di musim reguler.
Kalau botol bening seperti ini harga jualnya ini per kilogramnya Rp4.000.
Jadi sebaik dilihat oleh petugas lapas dari atas, dari pos atas itu.
Bermain dengan pertahanan 4 orang, rapih sejajar.
Kalau itu tidak dijalankan, maka nanti kita akan mengulangi kesalahan yang sama yang dilakukan tahun.
Terus lu mau hadapin Hendratio seperti apa?
Prof, mungkin agak bergeser sedikit nih, Prof.
Dior sudah mulai kayak.
Ada satu keunggulan utama selain dia memang lebih aman, nyaman, dan berkeselamatan.
Kalau tiga-tiga hal itu lewat, itu kan strategi buat orang sehat.
Jerman ada Dennis Schroeder yang tadi gue.
Bahwa presiden itu ada batas batas kekuasaannya ya.
Akan melihat bahwa seseorang yang tidak bertanggung jawab membayar hutangnya mereka.
Lalu modelan pemain kayak Coke juga.
Masukkan data KTP dan jumlah rupiah yang akan ditukar.
Dia bakal, menurut gue ya, bakal punya banyak kesempatan untuk membuktikan nih permainannya dia nih.
Tetap saja yang namanya nanti di parlemen.
Karena dampak banjir terus meluas.
Apa mungkin salah satu alasannya juga ini ya, kan lu SMA juga kan pisah mungkin.
Nggak ada pembicaraan wakil presiden.
Itu satu hadiah kehormatan mimpin sholat wajib asar berjamaah.
Ah, bentar lagi gajian. Ke Bali kali ya, healing-healing. Mumpung gajian, kita cari tiket.
Kita bakalan kembali membahas topik-topik hangat.
Kami tidak bisa mendengar dengan jelas suara Anda.
Karena Malik Dunbar ya so far so good juga menurut gua di Rans Simba gitu.
Maksudnya tim tim seperti ini tuh yang kita ekspektasinya tinggi tiba tiba tahu tahu.
Kayak pencitraan, rumah, mental health, sampai staycation.
Suasananya jauh beda banget ya.
Kami perkenalkan tim kami, ini bukan tim tapi yang diundang.
Gue melihat dari game ketiga ya.
Yang merugikan nasabah tentunya itu sudah dijamin oleh perbankan.
Secara skill set, secara mentality lebih siap untuk tanding dengan pemain-pemain import lainnya. Terus.
Terlalu branding banget gue. Gue ngerasa kayak badan gue tuh jadi papan iklan kalau gue pakai baju branded gitu. Mm-mm.
Meskipun ini tanggung jawab dari Ditjenpas, tapi Bapak sebagai pucuk pimpinan tertinggi di Kementerian Hukum dan HAM.
Cuman teman biasa atau misalkan lu kalau dia Kalau sama
Meskipun ya, sebagian besar mengimpor gandum Indonesia itu dari Australia, Amerika Serikat.
Terdapat sentra bakpia Mino Martani di Kecamatan Ngaglik, Sleman.
Untuk menjaga penetrasi-penetrasi yang dilakukan oleh para pemain asing dan pemain lokal lawan.
Coach Anthony Garbelotto untuk meramu.
Baik, terima kasih atas waktunya sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Dengan nama dan alamat atau by name by address.
Pun ditutup dengan satu turnover traveling ya tadi yang akhirnya menyelesaikan pertandingan dengan.
Dari segi kompetisi di junior junior di.
Tapi memang dari segi politik ya kiranya mungkin kurang tepat.
Bali United yang akan menjadi kuda hitam.
Secara sosok memang sangat dibutuhkan ya untuk.
Pemain asingnya. Tapi kalau dari mau dibandingkan, gue sejujurnya.
Karena penghasilan tambahan di luar pekerjaan utama dinilai mampu memberi perlindungan lebih aman untuk keuangan kita.
Melihat tadi ada beberapa.
Saat ini dan juga adalah
Yang menunjukkan bahwa kualitas.
Dalam arti bahwa baik itu dari sarana, prasarana,
Mengakui Pak Jokowi menerima mandat dari rakyat.
Ada Pak Suko Widodo, pakar komunikasi politik Universitas Erlangga.
Halo pemirsa, kami sekarang ada di Korea.
Tapi ditemukan cacing di lambungnya.

Apa yang dilakukan di tengah akan berdampak pada hilir.
Tercatat dalam prasasti atau naskah-naskah kuno bahwa terdapat strata dalam mengonsumsi bagian hewan yang sudah disembelih.
Ya. Bisa jadi besar dan bisa terpilih, Bisa jadi besar.
Jadi nanti rencananya ke depan ke depannya bakal ada scrimmage scrimmage lagi ya Ji ya.
Itu juga mengingatkan pada gagasan Bang Ali tentang.
Prawira bisalah mengejar ketertinggalan.
Target lo apa 2020 dulu aja? Nggak usah.
Tapi sebagian besar masih tidak sadar bahwa apa yang dilakukan Bjorka ini membahayakan sebetulnya.
Tekanan yang sama kepada Yesaya.
Siti Nadia Tarmizi kepada media 15 Februari lalu.
Waktu itu kan Dennis Miles itu pemain asing yang gedenya main bagus ya.
Nah, terus di situ ada kakak kelas anak PSKD lah pokoknya, ada anak PSKD.
Banyak pengamat menyampaikan bahwa itu bisa berdampak A, B, C kan banyak.
Terhadap Prawira Hanum Bandung di 3-4 game awal ini.
Cuman itu ngebantu dia di Hang Tuah gitu.
Dulang sebagai alasnya dan penutupnya disebut tebolak.
Mendapatkan kemudahan untuk menyalurkan aspirasinya lewat pilihannya.
Cuman ya secara pengalaman juga pastinya Mike Glover juga lebih inilah ya, lebih di atas Fadlan.
Kalau kami memang ada di deretan banyak.
Ada salam-salam gak nih buat temen-temen yang pengen terjun sama?
Sebutnya digital native kan mereka ya.
Kami bersama dengan semua stakeholder dalam hal ini Kementerian Perhubungan dan lain sebagainya.
Namun, perjalanan hingga mencapai kondisinya saat ini penuh lika-liku.
Karena ya dia udah cedera beberapa kali juga.
Kalau mooncake itu isiannya itu daging babi.
Kalau develop sih pasti ya.
Mama, kamu nanti dong sampai kamu cari duit sendiri.
Yang mengatakan bahwasannya mereka memberikan surat apa kalau kita himbauan ya.
3 bulan ya sisanya ya wajar aja kalahnya tetap jauh gitu ya.
Gue melihat belum terlalu oke ya.
Di dua kabupaten ya, terutama di Kabupaten Pesisir Selatan dan juga Kabupaten Solok Selatan.
Ya gue harapnya Dava sih sebenarnya, cuman Dava.
Kalau TK tetap buka.
Sisanya ya pemain-pemain rookie ini kebanyakan.
Tadi di game tadi, terutama di game tadi.
Terkait kebakaran pada awal-awalnya seperti apa?
Jadi di kami itu kan di peron semua stasiun itu kan ada petugas ya.
Pemahaman pentingnya pengelolaan keuangan.
Kita tahu juga sering nonton di lapangan.
Nah, ini kan membuktikan bahwa di antara mereka.
Meski diperkirakan akan mengalami tekanan, apalagi pandemi yang diperkirakan akan kembali datang.
Mungkin istilahnya ada satu penulis.
Jadi harus waspada betul.
Lu pernah merasakan atau lu pernah ditanyain gitu nggak?
Dan pada malam hari mereka bekerja di tempat Niti Gurnito.
Karena kita melihat di budaya-budaya mana
Sepatu segala macam pasti kan udah tahu konsekuensinya kayak apa. Sampai saat.
Menurut Joyce, pemilik toko kerudung dan mukena.
Dealer Toyota Auto 2000 Tuban mengalami lonjakan penjualan.
Di hari-hari biasa jumlah pengunjung bisa mencapai 500 orang.
Sehingga mengemas branding mereka di kalangan milenial dan Gen Z.
Yang dinikmati itu adalah gagasan, ide yang disampaikan oleh masing-masing calon.
Gak sabar ya untuk datang ke Indonesia Arena, Chen.
Maksudnya di awal musim ini bersama Dewa.
Fasilitas dan juga pelayanan terhadap masyarakat yang menggunakan transportasi umum itu tadi.
Namun menurut pakar manajemen lingkungan Sudarto, cepat dan tepat saja tidak cukup.
Betul. Jadi ya sekali lagi ini akan menjadi masalah bagi Raja Wali juga.
Dan di game kemarin juga kelihatan.
Seperti pengelola tol, polisi, dishub,
Dan itu banyak dilakukan analisisnya oleh netizen.
Ngambil pemain-pemain yang kenceng dan muda gitu.
Memang di Pemda sendiri ketika menyiapkan angkutan mereka ada keterbatasan fiskal.
Di mana atau pelajar di mana kita menjadi Blink misalnya atau jadi NCTzen.
Setelah berdoa, makanan yang sudah selesai diolah dibawa ke warung bagian depan untuk dijajakan.
Ini juga langka sama dengan artis-artis internasional lainnya.
Horor. Nah, saya dapet di sini gitu itunya.
Jadi prosesnya juga pasti ada simulasi-simulasi yang oh ini masih kurang tepat, kurang tepat.
Begitu masuk, kita langsung disambut dengan tempat penyajian.
Membuat penggunaan listrik bertambah, ya.
E-tiket vaksin ketiga yang ada di aplikasi Peduli Lindungi.
Harga tiket untuk satu kali meluncur adalah
Yang kayak otoriter gitu kayak Adolf Hitler gitu lah.
Tuh ada di Halo Basket, dia lagi muncul terus di reelsnya Halo Basket ya. Iya. Beberapa kali dia wawancara.
Kembali lagi dengan kami di podcast Dapur Kata Data.
Lihat motor tuh, udah langsung dia.
Dengan absennya Rizky Ridho, kemudian juga absennya Justin Hubner.
Di laut itu terjadi sedimentasi begitu luas.
Nah, hal inilah yang kemudian menarik masyarakat untuk mencoba menggunakan LRT.
Tapi kecepatannya jauh lebih tinggi karena adanya penyebaran varian Delta yang sangat cepat.
Bima Perkasa itu Nuka berarti ya.
Feelsnya gak bisa bohong kalau di rumah sendiri.
Kalau ini sudah ke mana-mana pulau dia masuk.
Kenapa gue nggak sebutin Raja Wali gitu.
Sempat kalah dua kali juga dari Raja Wali Medan.
Ya, presiden itu harus bersikap baik pada semuanya.
Dia kan baru banget datang ya.
Buat SM ketika mereka masuk di playoff.
Sehingga saya tidak meyakini bahwa ini hanya satu bank yang menjadi sasaran. Sebetulnya semua bank itu menjadi sasaran ya.
Kita harus berlatih untuk bergeraknya berkolektif lah gitu.
Bahkan kalau misalkan dia di season udah bisa jadi starter pun juga gak apa-apa menurut gue.
Kalau gue sendiri, gue lebih mending beli brand lokal.
Dan ini pun sebenarnya tidak dilakukan oleh pemerintah Korea Selatan saja.
Cuman di awal Januari ini pastinya tim yang akan lebih siap adalah pemain asing yang udah datang duluan.
Menarik juga ya pertanyaannya.
Karena dia itu tadi kalau gue ngeliat case nya sama kayak Kesatria Bengawan Solo.
Perlahan terungkap di Queensland Utara.
Dari masyarakat lokal sini sendiri.
Yang memang belum sempat melakukan pemesanan di aplikasi Pintar atau memang belum tahu.
Di terminal apa penyeberangan juga sama perilaku seperti itu.
Terlihat dari apa bermainnya dia.
Dengan beberapa one on one defense yang oke juga untuk menjaga beberapa pemain guard.
Desain sistem pemilu seperti apa yang ideal ke depan?
Dia bisa kasih impact yang bagus.
Ayunan tangannya harus berisi, seperti itu.
Menteri Manajemen Darurat Murray Watt yang mengunjungi Cairns pada hari Kamis lalu.
Yuda juga bilang energinya juga balik lagi dari pemain asingnya.
Kewaspadaan di semua sistem platform yang menyelenggarakan mobile banking. Ya.
Jadi Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu.
Nah, mungkin satu tim lagi yang cukup menarik.
Dia bermain di Indonesia dan di depan fans fansnya.
Selamat sore, Mbak Yohana.
Sama Kelly, Kelly Purwanto. Iya.
Dan ajuvan itu bagaimana supaya tidak terjadi apa?
Pak Yasona, masalah over capacity dan juga standar bangunan untuk evakuasi bencana dari BNPB ini tidak terpenuhi sudah lama.
Tapi sepertinya nggak terlalu parah.
Pada 2019, jumlah koperasi aktif sebanyak 123 ribu unit dengan volume usaha sebesar 154 triliun rupiah dan jumlah anggota sekitar 22 juta orang.
Dukungan berdatangan dari segala lapisan masyarakat, mulai dari ibu rumah tangga, ada figur publik, hingga pemerintah.
Jadi saya termasuk yang mendukung untuk dilakukan revisi.
Pasti seru banget sih, lu harus nonton langsung sih.
Berarti lu pulang ke Indonesia tuh kapan?
Bungkus, bagaimana Anda melihat pertandingan semalam?
Kedua ini, Cak. Buat lu, Cak.
Ketika frekuensi ekstrim itu makin meningkat,
Karena kan kita bicara masa depan Indonesia.
Yang memang perlu untuk penanganan kasus.
Bahkan Persi juga sudah mengatakan bahwa mereka kewalahan.
Perlengkapan rumah tangga, elektronik sudah pasti tidak bisa diselamatkan.
Karena kenapa? Karena contoh untuk kuliah ya, itu kan kita hanya punya waktu 17 tahun untuk persiapan.
Waktu itu ya di Komisi 2 juga sudah membahasnya di Baleg di Komisi 2.
Itu artinya bertiga, Samudra yang paling saya bilang.
Abraham hanya butuh satu quarter, dua quarter.
Dan sekarang nih kita one step closer nih ke babak utama dari Basketball Champions League Asia.
Jadi nggak cuma terkait dengan pemenuhan gizi.
Karena saya semakin juga curiga ke arah sana.
Jadi lingkungan aku kan kayak di asrama gitu kan.
Waktu itu. Kemudian berkembang, berkembang, berkembang.
kita melihat seorang Vincent Rivaldi Kosasi yang
Jadi ya oke sih.
Makanya beberapa kali kan kalau lu lihat.
Seperti kayak contoh kayak bisa di 3D-in gitu.
Pertama, kami sudah menyediakan dana tanggap darurat.
Yaitu margin trading yang cukup besar dan marketnya cukup volatility-nya dan likuiditasnya jauh lebih besar daripada perdagangan saham di Indonesia.
Pada umumnya aja gitu. Tapi ya.
Nanti kalau ada berita-berita saya kirim deh ya.
Dan tidak mudah menyerah, pantang menyerah.
Itu juga Prawira bisa menang gitu ya.
Perlahan, Hani Purnamasari mulai mencicipi manisnya kesuksesan.
Bahwa wah, orang Indonesia itu lebih reserve begitu.
Kita mendapatkan earning misalnya kita kerja 1 jam.
Dan varian es manis yang menggugah selera.
Di posisi sebelumnya ya sama-sama belum menang.
Salah satu yang paling diburu penikmatnya adalah ayam goreng kremes.

Gue nanya ke beberapa orang tuh udah gak ngotak.
Dan kita pun akan bisa menukar uang di tanggal yang sesuai tanpa harus antre lagi.
Kalau kemudian jurubicara dari sekretariat.
Kalau kemarin makanya kan ada berapa di game kedua itu.
Oke, ini natural begitu ya dilakukan oleh manusia begitu.
Merupakan penerima beasiswa atau penerima bantuan-bantuan sosial lainnya dari pemerintah dan sebagainya.
Dan juga sekalipun memang tadi ada perbedaan selisih dari sisi persepsi quick count dan juga hasil KPU yang nantinya akan diumumkan bulan Maret.
Mereka latihan gitu saja, jenuh mereka.
Defense-nya bagus, Cio bagus banget. Defense-nya bagus banget sih.
Pathuk di jantung kota Yogyakarta memang menjadi pusatnya bakpia.
Tetap mematuhi protokol kesehatan menjadi salah satu kunci sukses.
Atau mungkin di share sini bisa.
Kasih momentum besar ke NSA.
Jadi apa yang dilakukan pemerintah.
Misalnya PBB itu merger ke Gerindra begitu.
Atau kemudian nomor WA supaya bisa dihubungi.
Karena nanti dia takutnya memicu kepada sistem ketatanegaraan kita.
Ada info lain gitu.
Bersama Oki Hertian Tanjung, Putri melangsungkan akad nikah.
Harus akui ya, di Victoria ataupun di seluruh Australia itu banyak sekali organisasi kemasyarakatan.
Dan harta serta kas senilai lebih dari Rp3 miliar.
Ada permainan-permainan, ada mereka dipanggil untuk bercerita, seperti itu.
Kami diajak oleh Popzi dan Elvi.
Untuk menyediakan ada 50 lebih merchandise.
dr matthew he adalah seorang anggota dari dewan australian diabetes in pregnant society
Walaupun mereka middle Desember persiapannya.
Bersih lahir batin untuk menghadapi akad nikah yang akan berlangsung.
Untuk membeli barang-barang konsumsi.
Tercapainya puncak kecepatan tersebut dikarenakan adanya penyempurnaan prasarana seperti jalur.
Yang gue mau ini juga highlight.
Untuk berdiskusi dan lain-lain oleh Kemendikbud.
Satunya Sahabat yang selalu kita pakai.
Kalau misalnya mereka pemain-pemain muda ini bisa.
Stasiun Gambir itu seperti dilempar dari planet lain gitu.
Setelah itu rebus bumbu dan rendam potongan daging ayam di dalamnya.

Pemain asingnya juga si Brandon Francis juga.
Akankah kita mendapatkan tiket menuju ke Olimpiade Paris nantinya?
Maksudnya dia tahu dia jago.
Jangan serakah, nggak boleh maruk kalau makan.
Iya, udah mulai berbenah.
Ditargetkan memproduksi 35 ton emas per tahun dengan nilai transaksi Rp30 triliun.
Itu udah ya selesai dulu soal soal soal. Selesai.
Tapi kalau gue lihat dari long story lu ke belakang, kayaknya membuat lu makin ini ya, sekarang udah lepas beban ya.
Dan meninggalkan seorang Shane Larkin sendiri di situ sebagai combo guard.
Pokoknya orang tidak ada ini, tidak ada sur lagi.
Lu musimnya masih berjalan gitu.
Salah satunya melalui program revitalisasi Terminal A.
Juga sudah naik berkali-kali.
Dan pelatihnya gantinya dua kali, mohon maaf.
Dengan berbagai macam catatan-catatan.
Adeknya ya walaupun posisi berbeda gitu.
Knights itu di daerah itu.

Kenapa sih pakai angkutan umum dan bus gitu?
Jadi saya rasa keseriusan pembahasan ini seakan-akan ya sudah kita perlu punya KUHP baru.
Benar-benar harus memperhatikan seluruh syarat dan syarat dan juga kemampuan diri ya Pak ya.
Bukan itu. Kalau saya sih dari pesepedanya.
Ini mah belum kejadian juga ya.
Seharusnya ketua PSSI itu bertanggung jawab secara moral dan secara hukum kan gitu ya.
Bahwa kita semua udah harus booster, kita jaga kita udah vaksin.
Mengapa Gibran membangkang instruksi presiden?
Inilah yang sedang kita persiapkan terus.
Wanita yang juga sekaligus dokter hewan ini.
Kayak bola lah sekarang gitu kan lagi bikin. Bubble lagi.

Polandia, dan Republik Ceko.
Kan nggak sampai 24 jam.
Gue sejujurnya lebih ini ya.
Karena negara kita berada dalam puncak kemajuan.
Kalau tadi sempat terjadi akses yang sulit dilakukan untuk warga.
Ya, saya pikir kalau kita melihat gugatan yang juga terjadi ya pada pemilu 2019 yang lalu dan juga sebelumnya.
Ya, tapi kalau misalnya ngeliat dari Lufra.
Ya lu harus bisa lebih profesional.
Jadi intinya lebih semangat, lebih giat cari uang deh. Saya sama istri juga.
Karena memang udah kelihatan juga rotasinya ya maksudnya.
Dan yang kedua, apakah trainset ini semuanya sudah dioperasikan?
Baru datang kemarin akhir tahun gitu.
Partai Garuda ini karena diisi oleh anak-anak muda.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Pilihannya. Sarapan selalu berasa kurang ya tanpa isi karbo. Kaki saya melangkah ke nasi gudeg dan
Continue to come to the region to provide support for their economy as they come out of what has been a devastating period.
Jumlah kerusakan akibat topan Jasper.
Sekarang ini gerakan berkebaya itu.
Match itu gue salah satu bentuk apresiasi gue pada IBL yang cukup serius mengurusi itu ya.
Di Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Dan yang perlu kita lihat lagi adalah kerugian-kerugian lainnya.
Tapi poin minusnya dalam artian ya itu masih lawan Pasifik gitu ya.
Apalagi beberapa pemain juga biasa di NBA.
Anjing Sabtu Minggu pulang.
Player to watch-nya siapa aja? Mungkin dari lu.
Ibu Kate Walton, terima kasih sekali atas kesempatan ini.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Gunung es di Antartika mencair.
Perlu, tetapi tidak cukup gitu.
Kemudian yang kedua seperti sekarang.
Bayangkan di generasi sekarang untuk pendidikan anak usia dini.
Sebelum ditinggal oleh Chris Daleo kan dia.
Gue melihat ada Gerson Yabusele.
Maksudnya yang berhubungan sama apa yang gue mau lakuin.
Perasaan lu baru ketemu kemarin moto.
Dari sungai-sungai besar aja juga diperkirakan berkurang.
Jadi sebenarnya untuk mengeringkan ikan seperti ini.
Berarti nggak kepilih ya, 3 pemain. Sisanya ada beberapa tim yang memang ada rookie recommendation-nya, jadi memang ada.
Tapi emang skornya terus bisa di maintain tuh oleh PJ ya.
Karena memang di beberapa pertandingan terakhir nih sudah mulai kebaca.
Ini minimal mereka bisa ngambil satu game sih, menurut gue ya.
Mungkin gue bergeser ke.
Memang kita tidak membenarkan juga ya apa yang dilakukan oleh Coach Dave dengan memprovokasi tim lawan gitu.
Apalagi kita kan lebih sering disogokinya kan konten konten NBA gitu ya.
Betul, Pace gue setuju. Sama Pace tuh di Dewa United. Dia beberapa juga dikasih kepercayaan sama coachnya.
Teman-teman Gen Z sama milenial itu harus rajin untuk searching yang lainnya.
Jadi ya menurut gue Santi Aldama jadi.
Satu lagi sampah yang namanya organik.
Ya memang kapasitas dia udah di atas sih, jauh di atas sih menurut gue.
Dia masih ada recovery cedera juga ya.
Terima kasih banyak atas informasinya pada sore hari ini.
Jadi kita dapat media kitnya jadi bisa.
Percepatan vaksinasi 150 juta orang lainnya.
Dulu ceritanya bagaimana, Bu? Kok bisa buat bakpia di Minomartani?
Apa sih namanya? Gue mau lihat.
Ya, ini sebetulnya modus yang bukan baru ya.
Di awal kita pengen nebak-nebak nih.
Upaya-upaya tadi sudah terlihat ya, Mas.
Nah, ini kita lakukan scoring EDI kita gitu.
Kini, Dines telah memiliki 4 gerai di tiga kota, yaitu Yogyakarta, Semarang, dan Cirebon, dan masih berencana untuk menambah jumlahnya.
Contohnya mungkin kayak Julian Kalias bakalan bisa main di beberapa game yang kayak melawan tim yang.
Orang luka berat dan 72 mengalami luka ringan.
Kita semua berempati dengan kasus tersebut, Kang Saan.
Tapi harus ada Daniel di lapangan menurut gue.
Inilah mobil kas keliling Bank Indonesia di Pasar Koja Baru, Jakarta Utara yang melayani penukaran uang baru.
Jadi sampai di bawah atap itu sehingga ini kita nggak bisa menyelamatkan.
Tentunya nanti bakalan nanti berimbas kepada fans ya.
Gue sih belum dapat gambaran sih terkait dengan persaingan nanti.
Menurutnya, pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2024 melambat dan berada di 4,9 hingga 5%.
Kota Pahlawan ini telah berdiri sejak 1934 loh.
Dan kita ketahui juga di dalam berbagai perkara lain.
Menambah luka mereka musim depan, gue nggak tahu juga karena masih buta juga sekuat mereka.
Pemilu diadakan 5 tahun sekali.
Filipina, Jepang dan juga Indonesia.
Orang-orang Afrika kan dikenal punya kekuatan fisik yang sangat bagus.
Itu yang menjadikan saya semangat untuk melanjutkan.
Mungkin kalau gue sebenarnya setuju dengan dua pemain itu ya.
Di bangku supporter gitu juga.
Seluruh korban lainnya telah dipulangkan.
Jadi diperlukan tadi kebijakan-kebijakan yang apa namanya, yang unconventional.
Tak hanya itu, sebagai pasar dengan standar nasional Indonesia.

Jadi kalau fraksi-fraksi, kalau sekarang kan satu partai satu fraksi.
Pernah take langsung sebenarnya, cuman itu bertiga juga sih. Cuman udah lama banget itu awal-awal, udah lama banget. Udah lama banget ya. Lama banget ya.
Dan itu ada dan bis yang melakukan.
Ya ini pemain Indonesia tuh, tim Indonesia ya khususnya gak cuma bergantung nih sama pemain-pemain asing.
Apakah benar partai melakukan pelanggaran hukum.
Oke, kita memahami musik secara umum, tapi dari kita masing-masing kan punya jiwa musik yang berbeda-beda kan.
Yang gue suka dan mungkin Coach Sasi juga udah lihat dari zamannya Patriot ya. Iya.
Itu kebaya asal Riau sama kebaya yang asal DKI.
Sehingga makanya momentum pasca pemilu dan juga menjelang ataupun mendekati ekspektasi dari penurunan suku bunga bank sentral.
Terutama komoditas pangan menjadi sangat penting.
Apalagi dia juga komunikasi sama pemain asing.
Jadi inilah saya coba menawarkan.
Jadi ini adalah 5 negara di dunia yang gagal jadi tuan rumah Piala Dunia di 2023 kali ini, salah satunya Indonesia.
Kalau mau beri bantuan ke bendahara partai, langsung secara resmi.
Pasti penasaran kan? Makanya ikuti kita terus hari ini untuk mencoba weekend getaways di tempat yang berbeda. Yuk!
Juga jadi ada plus minus pastinya kan.
Proses pembuatannya masih dilakukan oleh keluarga dan kerabat Niti Gurnito.
Kita pedagang-pedagang UMKM kasih kebebasan begini ya.
Makanya dia mengambil seorang Azarian Praditya.
Dari pihak yang memiliki power untuk dapat men-trigger terjadinya dinasti politik di Indonesia.
Bukan jauh lagi, jauh banget. Jauh.
Tapi pada waktu tahun 1982 itu seperti saya katakan itu bukan gagasan baru.
Itu di situ mesti kalau peran besar itu ada terminal.
Apakah posibilitas itu juga bisa sangat terjadi di pemilu 2024 kali ini?
Setuju, gak setuju. Nanti kita ngasih 3 statement ke lu, lu tinggal jawab setuju atau nggak setuju, kasih alasannya.
Wah, hanya nambah 5.000 saja.
Tapi yang jelas masyarakat Sabang sudah nggak bisa terima lagi ya?
Makanya dulu kan pas aku kecil itu nggak kenal basket sama sekali. Jadi emang dari kecil aku main bola, sepak bola sampai umur, sampai kelas 6 lah, sampai kelas 6 SD.
Pemain asingnya tiga tiganya langsung datang.
Tak hanya bunga yang berwarna-warni, ada juga perosotan warna-warni yang lagi hits.
Dia oke banget kan di tahun itu ya.
Gue sejujurnya nontonnya agak setengah-setengah juga.
Dia semakin nyaman dengan peran yang saat ini gitu.
Melalui media media sosial ini yang sekarang menjadi kunci.
Nah, itu udah pasti minute play-nya
Betul ya? Dari PJ ya, dari PJ.
Sejauh ini beberapa partai ingin ambang batas dinaikkan, bahkan sebagian lainnya ingin diturunkan.
Setelah beroperasi selama satu bulan dengan tarif flat Rp5.000 per Oktober.
Kalau di tim itu kan selalu ada yang monitor.
Jadi harganya cuma 8.000, isinya satu negara dimasukin.
Ini ada masalah yang kemudian menjadi perhatian publik juga, Pak.
Dalam sehari, rumah vaksin bisa melayani sedikitnya 300 warga yang melakukan vaksinasi COVID-19.
Memberanikan gitu untuk produksi sendiri.
Untuk nemenin si Cotton.
Baik, baik, ibarat bom waktu begitu ya.
Ibu masih ada mungkin satu menitan begitu.
Atau memang sudah ada bukti permulaan cukup yang betul-betul layak untuk disebutkan.
Anjir, tapi gue gak disuruh ini.
Mungkin dari Vincent atau Uji dulu kali.
Sangat sulit sih. Pasti mereka ada bad game-nya lah.
Mempererat chemistry antara pemain.
Dan itu menimpa hampir semua negara-negara Asia Tenggara.
Ini mungkin sebelum gua bahas yang gua ya. Ini.
Di bagian tengahnya agak kurang sih. Tapi sebenarnya.
Tahun. Terus waktu gue latihan pertama kali.
Eko memiliki banyak tanggungan yang setiap bulannya harus ia cukupi.
Dan para maling kemudian melarikan diri ke arah jalan sebelah sana, pintu keluar.
Tapi ada pertimbangan lain yang tadi kita bilang.
Thank you juga nih yang udah nonton di IG Live Abastalk.
Sering kehilangan barang dan kemudian ketemu di tempat yang sudah dicari, sejumlah masyarakat.
Dan memiliki kemampuan untuk bekerja atau bertahan hidup.
Ada orang-orang yang seperti itu ya. Yoi, tapi.
Pengelolaan dan penanganan isu.
Jadi program revitalisasi ini tidak hanya menyasar pada perbaikan fisik dari terminal saja.
Saya insya Allah sampai Allah memanggil saya.
Memang betul untuk masa-masa pandemi ini usia balita kita belum ada vaksin.
Kalau pemilu berlangsung selama satu putaran dan tentunya ini akan membuat optimisme dari pelaku usaha, investor akan lebih cepat rebound lagi.
Sejumlah ruas jalan ditutup dan dialihkan karena banjir.
Artinya secara fundamental ini kondisi ekonomi kita baik dan diharapkan pun juga sentimen di pasar modalnya pun juga akan tetap terjaga.
Demikian juga dengan produk-produk keuangan lainnya seperti misalnya obligasi pemerintah dan lain sebagainya.
Ya udah. Kayaknya mau deh Pak, ini nasi uduk komplit ya. Berarti itu pakai ayam, pakai telur.
Karena yang tahu sistemnya itu adalah perbankan.
Dan mereka semua rata-rata juga pemain yang sudah bermain di kompetisi domestik.
Supaya mereka paling tidak bisa mempertahankan.
Salah satu alasannya adalah karena mereka menduga bahwa pengungsi ini memang diorganisir untuk datang ke kawasan itu.
Nggak boleh disolatkan di sini, sampai begitu.
Memberikan alasan dibalik keputusan pemerintah itu, di mana ia mengatakan Australia.
Untuk urusan kementerian dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Menciptakan 30 angka 40 poin gitu setiap.
Kami sudah siap dengan semua persyaratannya.
Memandikan jenazah beliau, mengkafani dan mensolatkan jenazah Pak Imam Samudra di sini.
Bagaimana Arigi, Yesaya, Yuda, dan Vildan akan bersinar di partai final nanti.
Jadilah baju dengan persis badan saya.
Sesuai dengan Inpres nomor 4 tahun 2000.
Tapi ya setuju gue, apa namanya, agak sedikit telat sebenarnya bangkitnya.
Apakah dia bisa membuktikan kalau bermain di Partizan bisa.
Jadi memang ini harus coba diperbaiki lagi oleh coach Steve dan coaching staff gitu.
Permintaan akan produk-produk dari sektor tertentu yang berkaitan dengan kampanye.
Jadi itu bisa ditantangan sendiri bagaimana beliau akan menjaga netralitas.
Iya, soalnya gue tertarik banget soalnya namanya bagus sih kalau kata gue ya. Namanya bagus.
Kalau misalkan ya sponsor masuk, melihat dari kota-kota lain juga lebih semakin tertarik gitu kan, apalagi fanbase.
Ini sebuah big match up dari pertandingan ini antara Anton Waters dan Eli Foster.
Ini kan the last time Derek tahun ini main di Indonesia ya.
Ini nih namanya sop buntut sapi Hajah Ine.
Jadi kalau yang penting otomatis yang mengandung kalsium dan vitamin D dan juga protein itu nanti mungkin untuk lebih jelasnya bisa lebih bertanya kepada ahli gizi ya.
Baik di kita swasta sipil maupun di antar satuan yang ada di TNI Polri begitu.
Merubah apa yang kita obrolin sekarang gitu ya.
Jadi kalau waktu soft openingnya kan itu 15 Januari lalu.
Warga yang masih berusaha menyelamatkan barang-barangnya mencoba semaksimal mungkin untuk membetulkan.
Apakah itu memang menunjukkan bahwa kita hanya menyerahkan sebagai orang tua hanya menyerahkan pada sekolah?
Terakhir, Coach 3 musim beruntun, apakah dia bisa kembali membawa Prawira? 3 musim beruntun. Gokil sih.
Jadi artinya buat laki-laki kalau mendapatkan $1 dengan gajinya.
Ya mungkin kalau misalnya kelasnya kayak lu, kayak Yuda.
Dengan kondisi poin yang juga banyak juga.
Kita mungkin bisa bergeser sedikit ke pemain pemain naturalisasi nih.
Untuk melanggengkan dinasti politik di Indonesia.
Pada lokal naturalisasi baru asing. Sehingga
Bali lawan Prawira tuh. Adrian tuh ngomong, gue setuju juga tuh pernyataan dia. Ini Prawira tuh ya, kalau mainnya dengan Yuda.
Dan dari defense itu ngebuat jadi offense dari Rans PIK itu jadi semakin bagus gitu.
Terutama kalau udah jadi order, itu ada standar-standarnya.
Untuk bisa mempersuasi dari para pemilih supaya bisa memilih paslon nomor 2 ya.
Akhir April tuh minggu ketiga April kan udah Lebaran.
Kalau yang lain menurut gue sih udah matang lah maksudnya.
Kan bertemunya dengan Pak Arsyad juga nih, apakah dilibatkan Mas Gibran di TPN juga atau gimana nih?
Karena ada data yang benar, ada data yang nggak benar.
TPS itu ada yang selesainya dini hari gitu ya.
Berencana akan mudik ke Kota Jambi pada Lebaran kali ini.
Mbak Ninis, kalau melihat kejadian tadi di informasi awal,
Di game kedua si Loren udah dapet ritmenya nih.
Angelina Sondakh resmi bebas Kamis pagi. Angie keluar sekitar pukul 6.30 waktu Indonesia Barat dari Lapas Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Udah bisa kelihatan lah dengan dua pemain asing yang ganti gantian tuh.
Dia kasih drive drive yang mungkin.
Ya maksudnya kasian yang lain juga yang ngantri kan.
Mentok kayak Nuke tuh kayaknya lebih pendek dari Esa deh.
Di tengah gangguan pasokan gandum dunia dan fenomena gelombang panas di sebagian wilayah India.
Dan itu adalah salah satu strategi dia bisa meraih pasar yang jauh lebih luas daripada pasarnya Prabowo itu sendiri.
Pada periode tertentu. Dalam kurun waktu 10 tahun terakhir, IHSG tercatat masih tumbuh 68,48%.
Bagian daging yang terbaik itu untuk kelas atas ya.
Di dalam kita membahas.
Agar dapat kembali fit menjalankan aktivitas.
Nah Pak, bulan puasa gini, bulan Ramadan gini,
Untuk memastikan kita tidak kekurangan cairan.
Bola ke gue ya gue tembak gitu. Jangan sampai kayak gitu gitu.
Terakhir pas kita take ya, Chen ya. Betul, betul. Dan ini episode berapa juga gue lupa sebetulnya. Ya, ini kita ngomong aja the new season of Abbas Talk. The new season.
Sebenarnya secara defense agak bolong ya.
Siap, thank you banget Pak jawabannya. Oke.
Ini khusus satu produk tadi kayaknya deh. Iya.
Dan harus catch up gitu Vincent mau gak mau.
Gak lihat apa penampilan dia di timnas.
Untuk scoring ya. Sekali lagi shout out untuk
Ketika perusahaan itu dia melihat juga klik.
Akankah masuk angin atau tidak nanti ya di DPR?
Emang gue udah kayak bikin jadwal lah sama Kak Riko.
Itu yang akan menjadi topik dari Secret at Newsroom yang akan kita setrum pada hari ini.
Episode ini naik mungkin udah keluar juga.
Rian dengan tembakan tiga angkanya bisa jadi the next Lutfi Koswara.
Jadinya bursa transfernya jadi bisa lebih panas lagi.
Kemudian Piala Dunia 2026 dan turnamen FIFA.
Kalau di Siplen Ngemplek Karanganyar itu disedot dialirkan ke Sungai Jeratun.
At least kalau misalnya dapet callback ya, kalau merasa itu buat.
Karena spot favorit dia menurut gue.
Tim KNKT juga melakukan investigasi kondisi jalan.
Bergabung malam ini bersama kami melalui sambungan daring ada Bapak Suko Widodo.
Kita udah bikin postingan juga di Abastalk, beberapa postingan yang mungkin untuk apa ya, untuk.
Karena apa pun itu kan kita tetap mensupport ya.
Nanti mungkin setelah atau sebelum.
Untuk mengetahui perangai si Corgi, Dokter Yanti memejamkan mata.
Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Dia tahu kapan untuk drive, kapan untuk dia nembak gitu.
Buying vote ya, atau membeli suara dari rakyat untuk apa istilahnya itu.
Akan ada perubahan yang lumayan signifikan ya.
Apakah Partai Garuda akan mendorong Gibran sebagai cawapres?
Apalagi kesan yang didapat hanya untuk sekedar memberikan bahwa kami juga bisa mengancam Anda.
Itu bisa loh kecepatan 40 km per jam.
Bekerja sama dengan Bank Indonesia dan OJK dalam hal ini.
Pemerintah perlu mencari solusi cepat dan tepat untuk mempercepat pemberantasan buta aksara.
Karena bagaimanapun esensi dari punya side job itu kan tambahan penghasilan.
Berapa hari, Bu, dari air datang sampai akhirnya surut dan bisa datang?
Untuk memasuki kawasan, pengunjung diwajibkan menggunakan masker.
Yang didominasi dengan pemain asingnya. Gue ngeliat juga komunikasi antara pemain asing.
Prawira yang ganti semua asingnya nih ya.
Ya kita lihat kemarin juga sudah makin bagus.
Sehingga kegiatan dari Pertiwi Victoria ini seperti hilang begitu ya.
Atau the light side seperti Yoda, Luke Skywalker, atau Princess Leia.
Tapi kalau secara total itu mungkin lu yang lebih tahu nih, Bo. 100 157 sekarang. 157, dan pada kali ini kita akan
Baik itu untuk pemilu 2029 nanti hingga 2034 misalnya.
Kalau dari sisi lokasi kan karena mereka bisa menggunakan VPN.
Itu akan menjadi kriteria prioritas utama pada lokus-lokus yang akan kita revitalisasi.
Kalau lebih ya kalau bisa nanya ada yang lu kenal entah dari timnya ya tanya boleh atau enggak.
Itu lu dapet kepercayaan gila banget lah ya di Walnut ya.
Pemerintah mengalokasikan anggaran sebesar
Apakah kemudian perbincangan di lini masa juga akan ikut berpengaruh?
Pasar modal Indonesia sepanjang tahun 2023 bertumbuh secara positif.
Yang berhadapan dengan seorang politisi atau ketua ketum dan seorang akademisi gitu.
Yang gue perlu harapkan adalah pemain asing lainnya gitu bisa lebih konsisten karena PJ punya apa ya?
Mingguan butuh apa aja untuk stok kebutuhan di dapur. Kalau saya hari ini mau mengajak Anda.
Ya, mungkin suatu saat nanti saya akan berbicara dengan Pak John itu tentang apa emotional and mental well-being itu.
PJ dan Prawira juga masih belum ini sih, belum ada update.
Kedua, Anda cari support resistance yang kuat di H4 ataupun di daily chart.
Cuman yang masih.
Yang saudara-saudara berikan.
Tidak hanya kondisi lembaga pemasyarakatan yang masih minim sarana prasarana.
Dia menyatakan bahwa api berasal dari kilang minyak yang mengalami kebocoran akibat dari sambaran petir yang melanda saat hujan tiba pada saat itu, pada petang hari tadi.
Kalau keluhan mungkin, ya mungkin.
Pemerintah federal telah menyerukan dilakukannya peninjauan terhadap matinya.
Gue belum lihat dia bermain.
Ya, jadi maksudnya gini, kalau saya lihatnya lebih simpel ya.
Terus coach juga percaya dia di beberapa game scrimmage.
Karena mereka udah jadi satu tim.
Yang akan dimulai tanggal 6 Oktober. Mungkin gue bacain singkat aja, nanti mungkin lu bisa, ya ini yang menarik mungkin.
Gerak-gerik empat pria maling sepeda motor. Setelah mengintai lokasi, salah satu pelaku
Fiskal untuk bagaimana membenahi public transport.
Ekstra kurikuler tari di sekolah ini ada sejak 2015.
Jadinya mau gak mau transfernya pemain-pemain yang sisaan ke tim-tim yang baru gitu kan.
Terima kasih sekali sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia pada hari ini.
Notice ya. Ternyata kita ada salah penyebutan.
Baik, Bang Wengki terakhir singkat saja.
Dengan rute Istana Merdeka hingga Hotel Kempinski, Jakarta, Rabu pagi.
Dan dia buktiin di game itu.
Mereka ada di track yang paling tepat dari musim-musim sebelumnya gitu.
Kemudian Mbak Ninis, bagaimana tadi disebutkan akan 10 angkanya untuk revisi Undang-Undang Pemilu.
Udah nggak muda lagi tapi dia bisa nunjukin di lapangan.
Sementara itu, untuk kemiskinan ekstrim,
Mungkin ada yang ekstrim hard cap.
250 juta kondisi saat ini untuk uang pangkal, uang UKT tadi, termasuk juga biaya kuliah selama 8 semester.
Misalnya dari sisi intensitas hujan ekstrim.
Persiapan mental dengan usaha ibadah, tobat, zikir, doa, dan sebagainya.
Sepak terjang nsa musim ini kan luar biasa ya.
Dan pengendalian kebijakan berdasarkan agenda pembangunan nasional.
Jadi tenggelamlah itu desa-desa.
Bahkan di pinggir-pinggir jalan vital pun ditambang gitu.
Bagaimana mereka main lawan metal itu.
Matrix ya, Matrix Deers ya yang lolos ya, Matrix Deers yang pertandingan terakhir tadi lolos, dan juga
Babak atau do or die game ya.
Namun eksternalnya sendiri tidak mendukung, tentunya respon ataupun dampaknya kepada pasar modal pun juga cenderung akan jadi negatif.
Akan bahas satu-satu kali ya menariknya. Ya.
Sama yang kemudian Perludem itu kan punya kajian-kajian yang menarik ya.
Karena Andrew Lansun dia kerja kerja kerasnya gokil sih menurut gue. Nah, itu juga tuh bisa tuh. Lupa Iya, benar-benar.
That should be a concern for government.
Pendaftaran di 2.500 orang.
Yang secara casual kadang-kadang makan bareng.
Saya nyewa baju aja. Nah, ternyata kaum mager dan anti ribet itu nggak cuma saya seorang aja.
Kita lihat nanti apakah analisisnya akan terbukti benar ya.
Apa pun yang diapakan pasti diadakan itu.
Itu waktu dia untuk beristirahat dan lain-lain pasti akan berkurang.
Terima kasih yang udah dengerin.
And given that it's one of the three network operators in Australia.
Sehingga dengan demikian kita merasa bahwa dua regulator yang memang memiliki wewenang untuk memberikan izin sudah memberikan izin mereka.
Jadi taksu itu yang memancarkan karisma kita masing-masing atau memancarkan karisma grup kita itu.
Terutama ketika menggunakan mobile banking dan smartphone ya Pak ya.
Oke, Abraham bisa cetak 20 poin.
Baik, nah Mbak, ini sebenarnya awalnya bagaimana sih inisiasi awal?
Maksudnya menitnya kan udah bagus juga di BPJ BPJ kemarin kan.
Yang sangat disayangkan memang dia karena mengganti pelatih asal Lituania itu.
Mungkin empat kali ya, empat kontender semifinalis.
Ini dua tim yang menurut gue secara.
Untuk apa ya, untuk menutup obrolan kita sama Promis yang seru-seruan hari ini, kita mau main games nih Prom sama lu.
Kalau dia nambah rookie lagi ya pasti secara finansial mereka akan membayar atau mengeluarkan spend duit yang lebih kan.
Tapi kemarin yang daftar pemilu kan nggak sampai 4.
Punya size dan punya IQ yang cukup tinggi gitu menurut gue dari segi permainan ya. Itu membuat.
Alhamdulillah waktu itu ya karena kan sistemnya pool gitu, jadi nggak nentu ketemunya lawan siapa-siapa.
Harusnya mereka bisa jadi true scorer buat.
Yang tadi kita bahas di season sebelumnya.
Tapi jika menginginkan tempat duduk strategis untuk menikmati live music Sarina, jangan lupa datang lebih awal ya, yaitu sekitar pukul 6 sore.
Dan juga untuk pemain asingnya dari 3 slot itu 2 yang ada di lapangan.
Ini dia mungkin sudah tahu kelemahan-kelemahan itu. Ya.
Tapi kalau pengeluaran kita ternyata sepertinya nih sama atau lebih rendah.
Pihak sekolah juga diharapkan mampu menciptakan atmosfer yang bersahabat dengan anak.
Kita kan muda-muda nih. Tapi ini
Sedikit tentang Vincent yang ngomong tadi, Prawira udah pasti masuk, tapi kalau lihat dari kelas
Ingat pepatah orang tua kita zaman dulu ya.
Sertifikat dosis ketiga ini sudah masuk.
Oh, berarti maksudnya ke PSKD itu ngulang lagi kelas 1 atau gimana?
Setelah kuartal ketiga dan kuartal keempat tahun 2023 kinerja perekonomiannya tercatat negatif.
Kemarin dia main 5 cuma levelnya sih jauh sama Joseph ya.
Menurut keterangan saksi mata yang kita temui di lokasi,
Dia masih kekurangan apa ya?
Bola tuh selalu nyari Patrick gitu ya.
Gue setuju bahwa NSA ini punya satu keunggulan yang.
Jujur kalau saya sendiri, saya banyak melakukan kolaborasi, bahkan bukan hanya di Australia.
Pimpinan tertinggi memberi contoh.
Baik, terima kasih sebelumnya, selamat pagi juga Mbak Nisa dan Mbak Sarah ya.
Olimpia Milan not bad ya menurut gue.
Akhirnya tidak adanya keterlibatan masyarakat di dalam penekanan kasus-kasus kekerasan.
Minggu ini karena kami melihat kebutuhan semakin meningkat, maka kita menambah kuotanya.
Andai mereka masuk ke playoff dan milih.
Dia ingin ambang batasnya di atas 7% begitu.
Tentang Pondok Pesantren Al Zaitun di tahun 2020 dan menemukan tentang paham sesat.
Kemarin Rizky Akbar, Harvey Tito Aji gitu.
Di live streaming tepatnya di vidio.com. Betul, betul, betul.
Jadi pemerintah akan mengevaluasi.
Dan bisa fight juga buat.
Triliun rupiah sebagai upaya pemerintah.
It's a good thing lah buat Fafa yang.
Selain dari itu juga gue ngelihat Prastawa juga, Prastawa, walaupun dia agak beda karena ada sedikit cedera yang udah dia alami gitu.
Kita ketemu di episode selanjutnya. Oke.
Mungkin semacam co-working space itu juga bisa ya.
Tiket itu dilakukan masih offline ya sebelum era internet ini.
Artinya ruang buat air itu berkurang.
Itu kan nama-nama yang sebenarnya udah masuk dalam scouting IBL gitu.
Itu apa Indomaret Jeans tuh ada cuy.
Untuk main di starter gitu. Sedangkan.
Banyak pemain dari EuroLeague ke NBA juga.
Apa yang membuat hal ini tidak bisa dilakukan?
Nggak cuma pemain lokalnya doang yang nantinya akan step up.
Menurut gue ya Pelita Jaya punya PR yang banyak sih.
Aku sama Vira, Kak Safira.
Butuh si Devon ini butuh butuh seorang yang benar-benar bisa bisa jadi go to guy dari Rans gitu kan.
Untuk lebih mengeluarkan effortnya.
Ya otomatis saya harus sungkem dan menyalimi beliau.
Keratosis pilaris adalah
Secara pengalaman dia cukup banyak gitu ya.
Kira-kira nantinya eh, implementatif nggak sih kebijakan yang akan mereka ambil?
Atau mungkin juga saya bisa bergerak sebagai individu aja.
Bukan hasil yang terlalu buruk ya. Masih inilah, masih.
Selanjutnya ada Rookie of the Year. Menarik, menarik, menarik. Menurut lu siapa?
Bisnis rumahan yang ia kelola secara mandiri. Menurut saya, setiap minggu itu kan masyarakat
Itu tadi pembahasan yang cukup panjang ya. Cukup.
Ada upaya-upaya untuk bagaimana mengurangi ketergantungan.
Ya, apalagi handphone ini secara baik, benar dan aman ya.
Gua rasa juga Arigi juga nggak akan kehilangan touchnya lah.
Saya sudah berada di kawasan Gading, tapi bukan Kelapa Gading, justru Gading Serpong untuk mengisi perut saya dengan sederet makanan yang ada di sini.
Yang namanya bumi selalu mengalami perubahan cuaca dan musim.
Jam 11.10, jam 11. Sebanyak 30 bangunan di Kabupaten Semarang dilaporkan terdampak gempa, termasuk
Sisanya mereka bisa menyapu bersih game tandang dan kandangnya mereka.
Tapi seiring berjalannya waktu.
Yang kami dengar informasinya bahwa banyak relawan kemudian yang tidak mau mendaftarkan diri lagi menjadi tenaga kesehatan.
Jadi kalau memang Anda sudah mendapatkan fasilitas dari kantor tempat bekerja,
Dan oleh petugas di gerainya itu diberikan tanpa mengecek.
Iya. Gitu Ran. Jadi dipikir ulang kalau mau jadi aktris.
Jadi kalau inget Giswa itu.
Ke 120 berapa kita nggak tahu, nanti kita lihat.
Tapi di situ PJ di hadapan publiknya boncos ya kalau.
Juga aku kayaknya males basket deh.
Pemerintah pun mendukung kegiatan-kegiatan kita.
Bjorka ini seperti pedagang lama-lama ini.
But ya, it's two game.
Kemudian masyarakat di sini juga sangat proaktif.
Itu boleh dikatakan para menteri itu hampir-hampir tidak memiliki otoritas ya.
Nah, tapi kan PR-nya Hang Tuah dari tahun ke tahun adalah masalah sizing kan.
Di jalur layang nontol dan juga di Sudirman Tamrin.
seberapa tahun ya kita kehilangan perwakilan kita di ajang internasional.
Menyerentakkan pemilu legislatif dengan eksekutifnya.
Apakah nanti ada diatur pemilu nasional dan juga pemilu lokal?
Lapis kedua. Tadi dia cuma main 5 menit kalau nggak salah.
Kalau secara kemanusiaan bagaimana, Pak? Gitu kan?
Buduk gitu ya, langsung diganti tuh ya.
Setelah di NBA beberapa kali ditolak terus ya.
Oke, yuk sekarang kita ke kawasan Cipaganti, Bandung, Jawa Barat.
Oke, kita terletak di ini namanya Access Business Park Industrial di Mount Waverley. Jadi dari situ.
Menu andalannya, banana split dan tree fruity.
Harus menyediakan lebih banyak pendanaan untuk hal-hal yang berkaitan dengan perempuan.
Pertarungannya menurut gue akan sangat sengit sih, karena gue melihat ada.
Serta menjaga produk yang disewa.
Kandidat yang berkualitas karena warga masyarakat juga bisa berpikir jernih.
Terus kayak ngelihat lingkungan juga kan, oh basket kayak lagi hype banget.
Selain udara yang sejuk, kita juga disuguhkan dengan pemandangan perbukitan dan perkebunan.
Berarti lu ini waktu klub klub juga gak dapet gaji ya?
Bismillah, semoga nggak keluar biji salak.
Yang dulunya bis akap itu malam hari, eksekutif kan.
Dia tidak mampu menghadapi keadaan krisis.
Nanti diinventarisir, baru habis itu kita analisa.
Pak Tiong Jin, jadi mengapa fakta itu
Menurutnya, vaksinasi yang dilakukan sang ayah menjadi salah satu faktor kesembuhan Edi saat itu.
Saya ratakan semua harga, termurah yang saya bisa.
Perkoperasian menyebabkan mereka terkecoh hingga tertipu oleh koperasi papan nama hingga investasi bodong yang mengatasnamakan koperasi.
Oke, jalur kiri gunakan jalur yang sudah ada.
Mereka pergi keluar ke satu titik.
Kasih kejutan ke tim-tim besar ya.
NS nya sebagai pemuncak klasemen gitu di tahun itu.
Saat malam datang, malam Basikambang pun digelar.
Nanti kalau udah ada pengumuman penjualan tiket.
Selain Franz Wagner ada tiga nama lagi.
Kenapa nggak dari lama itu dimasukkan?
Kalau misalnya terjadi pergantian pemerintahan nantinya, ini persoalan ini bisa kemudian kita selidiki atau dilakukan penyidikan ya.
Saya berbicara tentang isu itu dengan Budi Laksana.
Semuanya, cuma ya keterbatasan waktu juga saya mau pulang Bandung, Pak.
Dan bisa bersaing dengan.
Apalagi kemarin dari Evos Thunder Bogor juga udah mulai ke sana.
Sementara warga binaan itu atau napi waktu itu kan.
Semoga ini menjadi sebuah motivasi tersendiri untuk mengalahkan Satria Muda yang boleh dibilang cukup di atas angin lah, Chen.
Ditegur nggak Mas sama Presiden atau mungkin Mendagri dengan keputusan ini?
Bisa searching di YouTube. Maksudnya mereka mainnya juga so far nggak jauh beda kayak tim-tim.
Tapi kalau kita lihat prospek jangka panjangnya IHSG dan juga pasar modal secara keseluruhan.
Dulu kita buka harga
Ada mix and match kayak gitu lah yang.
Tiap gang itu dulu ya, kalau sekarang agak berkurang.
Dengan punya komunitas seperti ini.
Nama awardnya. Mungkin nanti teman-teman.
Terus pernah juga gara-gara sabun literan nih, Kak.
Cuma dia harus tahu kapan harusnya attack, kapan harusnya.
Istirahat setiap 2 atau 3 jam atau jika balita terlihat gelisah.
Ya ngelihat empat semifinalis kemarin di babak semifinal.
Calon terkuat juga untuk jadi juara lagi musim depan ya.
Jadi tarif yang berlaku saat ini adalah masih merupakan tarif promo.
Apa saja faktor yang menjadi penyebab takluknya Garuda Muda?
Mungkin coach Kotoman juga bisa.
Ini juga memperkuat dan mengeksistensi bahwa kekerasan itu selalu berlangsung di ranah publik dan atau di ranah sistem sosial masyarakat kita.
Orang ini dari mana-mana orang nggak mau terima.
Kalau untuk rasa sih relatif cukup enak ya menurut saya.
Nah, ini biasanya dulu kita pakai BI Checking, sekarang itu melalui SLIK atau Sistem Layanan Informasi Keuangan yang sekarang berada di Otoritas Jasa Keuangan.
Lanjut, tidak ada uang, tidak ada biaya.
Ya, saya kira ini Kementerian Perhubungan juga karena kaitan sama Pemda.
Menjadi suatu kehebohan yang baru, tidak.
Makanya kalau gue ngeliat nih Aven ini peluang bermainnya di Pasifik ya tentunya sangat besar ya.
Ia pun mempercayakan proses pembentukan keramik pada Haris Supriyatna, seorang perajin yang telah 35 tahun lebih membuat keramik.
Nah, bisa juga ada opsi misalnya kalau apa ya, partai-partai ini bergabung gitu ya.
Mungkin gue lebih kayak mau ini sih.
Hanya menempuh waktu 15 menit, saya sampai di tempat kedua, yaitu Masjid Atta'awun.
Lu ngapain nanya kalau lu sendiri nggak tahu Paramore, cuy?
Jadi orang akan melihat korelasinya ke mana mana ini.
Dan yang kedua, pasal 240 yang mengatur soal penghinaan kepada pemerintahan yang sah.
Iya, karena masalahnya di sana itu nggak tahu kenapa kalau hujan tuh makin lembab embunan gitu.
Hanya disebabkan karena kondisi cuaca, namun juga penggunaan produk parfum, body lotion maupun skincare yang memiliki kandungan zat tertentu sehingga memicu iritasi pada kulit.
Sayang gitu nggak didukung dengan manajemen yang mensupport lingkungan yang sebenarnya udah bagus gitu.
Provinsinya sempat naik suhunya melebihi 40 derajat Celcius.
Terutama di momen-momen penting yang spesial.
Agar gencatan senjata dapat segera dilakukan dan bantuan kemanusiaan dapat juga dilakukan tanpa hambatan.
Kecuali orang terkenal seperti Mas Komeng itu anomali ya.
Terbaru ada bansos berupa bantuan langsung tunai dengan anggaran sebesar 11,2 triliun rupiah.
Kalau dilihat ini kan.
Punya apa? Rumah punya lapangan sendiri.
Jadi makan olo-olo ini adalah prosesi di mana mempelai ini, pengantin baru ini, diajarkan bagaimana cara istri melayani suami mereka.
Ya maksudnya senjatanya banyak, senjatanya banyak gitu.
Kemarin seperti Anda tahu saya jadi lawyernya beliau di apa namanya di pengadilan di MK.
Posisi lu kan sekarang istilahnya main guard.
Jadi harus ada keterpaduan sehingga tidak bisa berdiri sendiri revitalisasi terminal tipe A.
Kalau gue sih lebih ke arah lihat gimana dia bisa melakukan pembuktian ya.

Tentang bagaimana kondisi industri tekstil di Indonesia.
Ada warga yang menerima uang hingga 26 miliar rupiah.
Komisi 2 sudah berinisiatif ya untuk melakukan revisi undang undang pemilu.
Karena dia harus melihat ke rivalnya yaitu Real Madrid.
Walaupun memang sebenarnya di season lalu udah mulai kelihatan.
Karena kalau lihat dari tren 5 pertandingan terakhir Bali.
Mudah, paling asusnya 2 kilo, ya kurang dari 2 kilo lah.
Minimnya modal menjadi tantangan besar bagi para produsen ikan asin, termasuk Kasran.
Punya lifestyle yang tinggi gitu ya. Enggak,
Parkirnya harus di pinggir apa pinggir rumah kan.
Tentunya ya dengan pemain BPJ yang notabene merata gitu ya.
Ini pemain yang harusnya bisa dicontoh sama pemain lokal lain.
Tentunya seni-seni gamelan.
Maksudnya apalagi Reza juga udah pernah merasakan final di situ gitu kan.
Sehingga mereka bisa mengeluarkan seluruh kemampuan terbaik melawan kita.
Evidence compared to previous week's takings, for example, raise it with Optus, and if you get nowhere, come to our office for a fair and reasonable outcome.
Dribblenya udah susah, jadi udah jadi center aja. Oh.
Dan dapat diakses kembali oleh calon peserta didik baru.
Kayak ini kayak terusannya Lufre aja, Chan.
Kalau betul-betul diverifikasi.
Karena ya siapa lagi gitu, maksudnya kan sekarang ya yang sisa juga yang udah cukup lama di liga pun ya tinggal sisa Hengki Lake gitu ya.
Yaitu Malaysia, Singapura, Brunei, dan Thailand.
Itu gue baca dan juga kan gue lihat komen-komen ya.
Ia kehilangan 3 ponsel dan uang 1 juta rupiah akibat ulah seorang pencuri pada Senin 16 Oktober.
Irna Wardani, Nabil Haris, Jakarta.
2024 2024 ya betul.
Sementara khusus 18 sampai 29 April mendatang,
Jadinya tinggal balik lagi ke sobat gencet.
Mengkuli like tadi disuntik.
Dengan tadi kalau di episode 2 kita bahas role player.
Menemani 6 tim yang tadi gue sebutin sih.
Ada terminal kecil tipe C lah gitu.
Garis. Garis yang di Amerika.
Karena memang banyak hal yang perlu diperhatikan.
Lalu apakah Anda melihat kondisi ini masih cukup signifikan untuk membuat kesadaran literasi?
Bisa banyak di playoff ya.
Sejak 2005, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Lombok Tengah.
Si Brandis memang apa ya? He's a good ball handler, good scorer juga. Ya sesuai dengan mungkin sesuai.
Selain itu, selain nama Pringgo.
DBL ya? Iya, tapi sekarang bagus banget.
Ibu Zelda, kalau membahas mengenai pembukaan pembatasan wisatawan mancanegara di Korea Selatan.
Anak saya bisa keterima di 7 universitas.
Kalau misalnya kita lihat rekor kemarin, mereka cuma ketemu sekali karena mereka kan beda divisi ya.
Apa namanya di.
Apalagi mereka kan tidak bermain di Surabaya gitu kan.
Jadi ya pemain asing ini yang lu bilang yang perlu konsisten lah in every game.
Itu dari kejaksaan, penugasan dari kejaksaan.
Kami akan bahas sore hari ini bersama Direktur Indonesia Indikator,
Yang sangat superior gitu di Eurobasket, di Euroleague gitu.
Waktu Liga Mahasiswa di Otista ya.
Kewajiban gue harus banget datang ke sini ini karena pengabdian gue ke idola gue gitu.
Itu dua poin utama kalau menurut gue.
Kalau misalnya kemarin si Glover dibilang jelek, enggak.
Jadi kalau kita sisir dari hulu sampai hilir.
Dan aku juga sering pakai parfum sampai ke kulit, itu yang buat iritasi.
Info dari KAI itu ada pemutaran arah dari utara ke selatan itu.
Justru itu saatnya Kelvin untuk berpengalaman gitu loh maksud.
Karena beban guru, beban ini juga perlu menjadi perhatian kita ya.
Ya. Jadi kalau kita trading forex rata-rata kita tradingnya pound sterling USD, Euro USD, USD Swiss franc, USD.
Gitu kan? Nah, Jadi ini sidebar-sidebarnya gitu ya, Pak?
Ada satu kebiasaan yang selalu dilakukan para pegawai sebelum warung nasi dibuka.
Bukan perkara properti dan materi saja yang hancur.
Ya, pertama-tama terima kasih nih concernnya terhadap gerakan kita Kebaya Goes to UNESCO ini.
Lain di Jawa Tengah. Banjir pun semakin intensif.
That's why gue nanya itu juga, maksudnya secara persiapan gimana gitu. Nah, makanya gue
Ya, gue melihat permainan dari Basconia juga.
Dan secara permainan sangat masuk ya ke taktikalnya Coach Tondi ya.
Itu salah satu pemilihan yang tepat dari David Singleton.
Kita belajarnya dari yang general saja dulu ya.
Camilan hingga beragam branded fashion. Berawal dari 20 calon pembeli yang ia kumpulkan dalam
Mike James yang udah duluan ke sana dan Elio Kobo juga di sana. Satu lagi si Jordan juga.
Tapi saat Daniel bermain nih.
Akan bermain atau enggak gitu. Kalau misalnya bermain.
Ya, jelas itu sangat kelihatan ya Mbak ya.
Dari sisi nilai transaksi, investor institusi asing masih mencatatkan andil yang cukup besar terhadap nilai transaksi di pasar saham.
Walaupun kita tetap di hati ini ada kegelisahan juga nih.
Mau sepeda, dia kembali jalur kiri.
Secara dia jadi starting juga beberapa dominasi di point offense and defense.
Membuka usaha atau saham dan reksadana.
Dan sayangnya dia harus ke Sacramento Kings musim ini untuk menjalani perjalanan baru.
Ibadah, toko oleh-oleh, bahkan elektronik. Meski hari raya Lebaran masih
That services appear now to be operating.
Meski dahulu kepala kambing menjadi sajian kelas menengah dan ke bawah,
Ini telah meluas hingga ke gedung Parlemen Federal.
Dalam surat keputusan nomor 006 PP 2 2020.
Kayak ngomong, kayak pernah tuh kayak, kan karena emang lingkungannya basket ya di PSKD kan, kayak ngomongin pemain-pemain IBL.
Berarti lu dari smp waktu lu mulai.
Pasti nanti kita udah bahas, udah seasonnya udah bergulir.
Tetapi setelah ada angkutan namanya Trans Banjarbakula, subsidi dari pusat, sekarang terminalnya jadi ramai.
Kalau per tahun ini lebih dari 26 ribu dolar.
Tapi ketika air begitu masuk itu lewat ini ventilasi.
Kedatangan Mike Glover ini jadi.
Menurut catatan Badan Kesehatan Dunia WHO,
Itu sih penonton juga serem banget sih ngeliatnya, jadi kayak.
Saat ini kami baru mengoperasikan 16 trainset dengan 234 perjalanan.
SMPL Gili Trawangan.
Bahkan petugas yang berjaga sempat kewalahan menghalau banyaknya warga.
Ya, soalnya ngomongin umur juga kayaknya.
Asal dia mampu merepresentasikan masyarakat ada di parlemen.
Laki-laki dan perempuan setara lansia, ada anak-anak juga ya. Lansia, anak-anak.
Ya maksudnya secara lokal memang tinggal tunggu waktu aja seperti yang kita katakan di episode sebelumnya loh.
Dan begitu saya dikalahkan beliau.
Menginjak tahun kelima, Della kemudian melengkapi bisnisnya dengan membuka bisnis laundry.
Merek bakpia di Pathuk umumnya menggunakan nomor rumah, seperti yang diawali oleh Lim Boxing.
Tapi kalau misalkan ada pemain yang bisa menutup itu.
Sesuai dengan PM nomor 67 tahun 2025.
Banyak yang masuk ke si Euroleague ini kan. Salah satunya mungkin ada Olympiakos yang cukup.
Kemacetan ini lebih baik jika dibandingkan dengan 3 minggu sebelumnya.
Gue inget yang lu tulis di story.
Dua garis biru berarti dalam beberapa bulan kemudian.
Tidak semua orang meninggal dunia itu diberitahu.
Dan juga mempertimbangkan peserta termasuk juga dengan pemilihnya.
Di tiga quarter awal tuh.
Dalam menjalankan bisnisnya, Hani dibantu oleh sang suami yang berfokus di bagian produksi.
Siapa pokoknya buat IBL nya.
Dan ya lu lihat aja lawan Bali.
Ya dapat dikatakan dalam miniatur timnasnya Thailand.
Jadilah satu talent pool draft yang ideal.
Kalau kita lihat hingga di Desember.
Gitu loh. Nah, terus begitu acara ini kita adakan untuk support restoran Indonesia.
Wak Dolah, tokoh masyarakat dari Pulau Sabang di Aceh.
uangnya, izinnya gitu. Nah.
Karena jujur kalau misalkan ia terlilit utang dan sebagainya, itu akan mengganggu produktivitas dan bisa mengganggu juga produktivitas dari perusahaan itu.
Tapi ya udah kepilih kan.
Sentra ini punya DNA yang berasal dari bakpia Pathuk.
Apakah seharusnya bank juga bisa melakukan proteksi proteksi yang lebih complicated?
Lebih efisien dan efektif aja, terus waktunya juga jarak tempuhnya lebih cepat.
ferry almsari bakar hukum tata negara universitas andalas kita akan melanjutkan perbincangan ini
Dia dapat satu steal yang.
Jadi kasusnya saya yakin ini ada.
Plus tidak hadirnya Elkan Bagot.
Misalkan mereka lagi down, lagi kurang itu, lagi jelek.
Jadi ini jangan terus diartikan karena vaksin.

Ataupun sanksi lain yang memang masih diperbincangkan.
Aduh. Bentar, ini habis turun di stasiun Cawang, pindahin tas dulu ya.
Nah, terakhir sekarang karena sudah semakin bergaung gitu ya usaha kita untuk pelestarian.
Apa yang terjadi sebenarnya sudah diatur dalam undang undang pemilu.
Lah oleh kalian gitu ya, karena kan memang topik baru.
Buset, semuanya itu turun.
Mantan detektif Duncan McNab mengatakan kepada ABC.
Akan diangkat di situ.
Dan yang terakhir Ibu Risma adalah Menteri Sosial.
Berapa lah, nggak tahu, gue juga lupa.
Mohon maaf kalau pembahasannya kurang lengkap.
Kemudian dalam beberapa aplikasi itu bisa kita diarahkan.
Ini kita juga masih menunggu ya hasil dari vonis terdakwa Hendra Kurniawan dan juga Agus Nurpatria.
Artinya Kementerian Dalam Negeri juga saya kira mereka kan punya subdit perhubungan atau transportasi ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk di mana pun kalian berada.
Artinya masih ketat ya sampai hari ini ya, Mbak?
Nah, tapi ya kalau apa namanya, kalau dibandingkan dengan pop zaman dulu.
Ataupun ada temporary nutritionist.
Gurih, rempahnya berasa, strong, dagingnya empuk, bumbunya berasa.
Indonesia kalah 0-2 dari Uzbekistan pada laga semifinal Piala Asia U23.
Ya, gue melihat ini bakalan jadi.
Ini harus dihitung dua-duanya secara berbarengan.
Ngetren loh, Mas. Di anak-anak skena musik tuh kayak gini semua, anak-anak hardcore tuh. Ya nggak apa-apa. Ini namanya
Dan menurut gue itu hal yang wajar ketika mereka kalah ya. Gak banyak orang yang kemudian bisa ngasih ekspektasi mereka menang.
Kalau gua lihat sih so far harusnya kedua tim dari
Oh, 2017, berarti semester 3 tuh 2018. Iya. 18.
Jadi pertanyaan besarnya apakah dengan menyebutkan dengan sesuatu yang tidak pasti?
Ya makanya kalau dari SM sih peran Dam Julian mungkin ada.
Mungkin kementerian harus memberikan prioritas, Pak.
Aduh, itu berbahaya sih itu.
Perlu kesabaran yang lebih untuk mengajari orang-orang tua ini bisa membaca dan menulis.
Kita akan bahas lagi selanjutnya di episode ketiga.
Ada Anthony Bean. Kalau di IBL dia itu nanti berstatus sebagai pemain.
Dengan negara-negara anggotanya, sekaligus sebagai upaya mengimbangi dominasi Tiongkok di wilayah Indo.
Kalau hanya mengandalkan penumpang aja kurang dia.
Kapan kemudian prediksinya kasus di Indonesia ini bisa melandai, Pak?
Karena Andrew Lansun dia kerja kerja kerasnya gokil sih menurut gue. Nah, itu juga tuh bisa tuh. Lupa Iya, benar-benar.
Ya, ini memang tadi memang saya sudah sampaikan juga di Tangerang ya.
Tempat pemrosesan akhir sampah Gili Trawangan. Udah rekam belum?
Gimana gimana? Sedikit aja sedikit ini kan belum 30 menit juga.
Dulu dan sekarang lebih kurang sama.
Kita bahas hal ini bersama dengan Ikrar Nusa Bakti, pengamat politik, dan juga sebelumnya.
Dari gue sedikit aja, mungkin kalau Anthony Bean perannya akan terlihat ya jika PJ bermain dengan tim yang mungkin secara level sama.
Untungnya mereka masih punya Prastawa ya.
Kalau pihak laki-laki masih kalah juga, sudah 3 kali diulang.
Nah, di tahun ini kira-kira jumlahnya tidak lebih dari 100 kelompok, Pak.
Karena pool ini kan berada di pusat kota.
Biasanya sebelum pertandingan quarter final.
Ini merupakan komitmen Polri untuk terus melakukan upaya penegakan hukum terhadap kejadian ini.
Pak Ardi, kalau kita bicara mengenai kasus ini.
Pada 2012 saat masih menjadi karyawan di sebuah perusahaan, ia memanfaatkan sela-sela waktu untuk mencari uang tambahan dengan cara berjualan berbagai macam produk.
Cobain tadi yang kopinya aja, alias espresso itu tadi.
Nah, inang ini mengandung pewarna glukosid dan asid henotanik.
Yang peduli, yang care, yang suka dengan sesuatu yang berhubungan dengan binatang-binatang.
Makanya dan itu juga menurut saya juga perlu juga kita pembatasan untuk umur gitu kan.
Di sini pengunjung juga bisa jajan kuliner khas Lombok, yaitu sate bulaya.
Karena kalau scrimmage sama game langsungnya dia tonton sama.
Even lu main sama Gus Nanta, even lu main sama Januar Kuntara di lapangan.
Kalau mau Lebaran di Pasar Baru.
Baik ya. Jadi ada high low post.
Saya waktu masuk di akhir Desember.
Selebihnya ya tinggal nunggu waktu aja sih.
Terus bisnya juga banyak kalau terminal menurut saya sih.
Saat ini kita masuk ke episode 159. Kalau di episode terbaru masuk episode ke-10.
Melebar ke Lebanon, melebar ke Syria, melebar nanti misalnya dengan Iran, akan semakin merumitkan.
Terus kemudian tahun kemarin di Hang Tuah, sekarang dia di Bima Perkasa.
Iya, terlalu jauh gitu.
Dan untuk membantu ataupun mengurangi penyebaran COVID-19, yaitu virus Omikron juga.
Pengikut dari tiga lapak jastip di ponselnya. Putri.
Si Frederico Darmawan kalau nggak salah namanya.
Nah, ini bagi saya MK sudah terlibat dalam permainan dan disandera kepentingan-kepentingan politik.
Gak mungkin Yuda bisa main 40 menit terus gitu.
Saturasi oksigen berada di angka 90 hingga 92%.
Gak jauh berbeda ya untuk tahun ini gitu.
dr matthew he adalah seorang ahli endokrinologi yang berbasis di darwin
Karena kan lokal juga suka nggak dipentingkan gitu sama si pemain asing.
Endokrinologi yang berbasis di Darwin. Diabetes Australia and the National Diabetes Services Scheme are making more and more resources in different languages for immigrant populations to Australia, which is fantastic. There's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
Bersama dengan Elfranda Dewangga dan juga Ferrari atau Komang Teguh.
SM juga tuh yang scrimmage kan gokil juga tuh dia.
Jadi nanti sampai kita pilih waktu yang strategis.
Awal Maret apakah mereka bisa bounce back minimal ya raih satu kemenangan dulu lah untuk lebih mempermulus jalan mereka di musim ini sih. Ya, ya.
Mungkin karena masih kualifikasi kali ya.
Cuma tadi kita lebih banyak ngomongin tentang seorang Dion.
Iya benar sih, emang musim di.
Kayak tulisan mahasiswa asli Indonesia lagi belajar bahasa Inggris atau menggunakan translator atau apa gitu.
Nah, sekarang pertanyaan saya selanjutnya adalah apa nanti yang membedakan?
Jadi ini kan Uzbekistan ini meskipun ada di Asia, tapi karakter mainnya Eropa Timur ya.
Di Bali, tapi waktu itu belum main. Jadi baru bermainnya di seri kedua di Kota Malang. Jadi.
Tahun. Ya habis saya juga kan mau berobat, saya nggak punya duit. Ah.
Siang hari, pegawai bakpia bekerja di tempat Mbah Sun.
Milos Teodosic gak bermain seprima musim-musim sebelumnya gitu ya, karena umurnya udah 36-37. Yago Santos.
Rasanya juga autentik, enak.
Setiap keluarga ini memiliki pertimbangan masing-masing nih Mbak mengenai merencanakan memiliki anak.
karena budaya itu yang didaftarkan itu dianggap sebagai budaya yang dilestarikan
Kalau suhu naiknya sangat dramatis.
Berapa dia ketika dijumlahkan kekuatan parlemennya.
Tapi sebelum itu tadi mungkin tambahin ya, Pak Uji tadi bilang kita akan ada satu wakil di BCL.
Selamat malam, Mas Noval.
Nah, kekurangan-kekurangan itu yang katakanlah dia butuh 10 koridor.
Ini diharapkan akan memberikan dampak positif ya kepada pasar keuangan dan juga pasar modal dan juga kepada investasi di sektor realnya.
Nah, ini kita langsung bawa orangnya ke sini, Bu ya.
Total ekspor Indonesia ke Amerika Serikat pada 2021 mencapai 25,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Robot catur yang ditampilkan ini merupakan penyempurnaan dari prototipe yang sudah dimiliki sebelumnya oleh Universitas Gunadarma.
Ya, 125 orang yang meninggal dunia merupakan Aremania atau supporter klub Arema dan sementara dua lainnya merupakan anggota kepolisian.
Ada Danny Ray, mungkin ya Winston harus lebih naikin level lagi menurut gua.
Jadi pemain-pemain lokal yang dalam tanda kutip tahun lalunya bagus diambil sama anak anak Dewa gitu. Gitu.
Seperti itu, dan sampai saat ini masih berlangsung.
Dia ngelakuin beberapa Eurostep.
Bagaimana caranya untuk menjadi seorang pebisnis di bidang kuliner yang satu ini.
Masih belum siap kayaknya untuk bermain di IBL gitu.
Kayak misalnya kalau di lapangan cuma ada 4 lampu cukup.
Tidak hanya dari sisi pemilunya, tapi juga mungkin
Kalau misalnya untuk kerusakannya sih menurut saya masih minor ya.
Saya pernah pesan sama teman-teman WNI yang hobinya juga masak, saya juga hobinya masak.
Jadi punya chance buat main di BCL ini.
Berdasarkan dari data CNBC Indonesia,
Jadi diharapkan nanti start Oktober ya.
Bahwa approval rating incumbent presiden saat ini cukup tinggi.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual pengamat sepak bola Muhammad Kusnaini.
Ini berarti UAS udah beres nih UAS nih?
Untuk biaya-biaya kesehatan ini akan masuk ke dalam cost living atau biaya hidup.
Supaya yang sesuatu yang pendapat yang berbeda.
Caca pasti akan kalahkan.
Ini mereka mengklaim sudah bekerja sama dengan sejumlah UMKM.
Secara material lokalnya memang kan banyak pemain-pemain yang boleh dibilang secara pengalaman tuh udah cukup malang melintang ya.
Saya lanjut dulu, sambelnya mantap.
Bahkan air baku mutu untuk PAM.
Anda punya fasilitas apa saja.
Kita akan lihat seperti apa sebenarnya perjalanan yang terjadi ketika Indonesia dicoret sebagai tuan rumah Piala Dunia 2020 kali ini.
Sohib terbaik nih Bu. Jadi susah kalau misalnya udah sering main bareng gitu kan tiba-tiba.
Pelajarin. Waktu saya masuk juga pelajarin.
Tapi kalau bisa ya semua.
Sehingga ketika terjadi hujan.
Kalau kita di Bali kan mengenal namanya taksu ya.
Serta putusan Mahkamah Konstitusi nomor 20 tanggal 7 September tahun 2016.
Dan ketiga, jangan takut kalau memang kita terkena menjadi korban. Ya.
Sekarang pamornya meredup gitu.
We trust. Iya. Karena memang ya tahun lalu pun kita juga nggak ada yang nyangka Prawira bisa.
Gimana secara mentalitas.
Gitu, lo tahu lagunya, coba sebutin 3 lagunya ini dong.
Itu ya asumsi kita pribadi, tapi.
Selama berapa lama industri tekstil Indonesia cukup terganggu?
Akun perbankan kolega wartawan senior kita ini dibobol.
Basket, apalagi sama foto basket aja udah banyak banget.
Soalnya kalau lu anti lu waktu itu nulisin bola, lu belum tentu dapet kuliahan gratis loh.
Pemerintahan terus menggenjot konsumsi masyarakat.
Soalnya kan WNS terkenal dengan istilah Lord WNS kan.
Lihat ada pemain baru Serge Ibaka.
Dan dulunya sedianya itu terminal itu di pusat kota harus ada.
Dimaksudkan untuk memberikan dukungan pelaksanaan inisiatif dan pengendalian kebijakan berdasarkan.
Saya lihat kalau di gang-gang kecil.
Ya bisa juga malah jadi turun gitu.
Bahkan even Timo pun yang menitnya nggak banyak tapi dia pun udah dapet apa ya, dapet flow-nya lebih enak gitu.
Dan tentu saja transparansi anggaran, transaksi yang jelas asal-usulnya.
Ada ratusan sekarang, kalau saya nggak salah ya, teman-teman sudah mendata gitu.

Oh, jadi ketika hujan datang itu sempat ada yang datang.
Oke, ini setuju apa nggak setuju?
U23 ya, di mana merusak prediksi-prediksi.
Orang itu calon dari PDIP atau calon dari Partai Gerindra.
Ya, memang kebetulan lagi-lagi kami berdua turut menjadi pembentuk ya, founders dari Pertiwi Victoria.
Nah, untuk itu saya akan perkenalkan juga yaitu Bapak Haris Sukandar, yaitu pemilik kafe Akses, Aksesis atau Akses itu Bapak ucapannya? Oh, Akses, Bu.
Lebih produktif jauh dibandingkan Matheus Kimbrough dan secara sizing lebih oke dibandingkan.
Coba kalau di quarter 4 nya ikutan masuk-masuk juga.
Jadi kalau kita melihat bagaimana visi Indonesia 2045 kita bisa menjadi negara berpenghasilan tinggi.
Kesempatan dan menit bermainnya pasti berkurang.
Bagaimana kita bisa membuat orang itu bisa tertarik sama kita karena kita bakal menang.
Kita ada butter chicken, kita ada stir fry tofu, kita ada terong balado juga kita coba.
Dan menentukan siapa yang pantas untuk memimpin negara.
Kalau nggak ada Dede sama Yesaya sih gue nggak ngerti lagi ya.
Pertumbuhan yang positif tersebut tentunya menciptakan iklim investasi yang baik.
Kayaknya dia mau UPH tapi gagal ya mungkin.
Karena Pak Mahfud itu tas-tas gitu.
Ditambah tipat akan mengenyangkan.
Ke Jogja? Enggak sih, Mas, soalnya dulu nggak pernah nanya-nanya gitu kan. Cuma
WhatsApp ataupun melalui customer service ataupun juga melalui booklet ataupun leaflet yang dibagikan.
Ya karena gue melihat juga di tahun ini semakin banyaknya pemain asing.
Juga teman-teman rekan-rekan relawan.
Adapun Indonesia kembali kedatangan 5 juta dosis vaksin Sinovac.
Mungkin pembahasan dari pemain lokal ya.
Luar negeri membuat konsumen loyal berbelanja. Begitulah yang dirasakan oleh Putri yang menjadi
Tapi begitu terpilih jadi presiden.
Jika melewati kawasan Stasiun Depok Lama di Kota Depok, Anda akan melihat jajaran sepeda motor seperti ini.
Jadi nggak terlalu mencolok gitu.
Thank you banget ya Pak, waktunya Pak. Ya, kita
Apa aja, Mbak, dalamnya itu?
Sebagai upaya regenerasi, pemerintah Purwakarta berencana terus mengenalkan.
Secara sederhana terdapat tiga macam kapasitas memori manusia.
Tentu meningkatkan potensi kemungkinan kerusakan.
Menurut Supardi, di Srandakan, bakpia tak sekedar menjadi oleh-oleh.
Itu sebabnya saya perkiraan lagi planningnya 70% dari 181,5 juta orang itu akan tersuntik di bulan November.
Ketika pilpres dilakukan secara langsung.
Ya, tambahan gue mungkin ya mereka more than that ya.
Kan pabrik itu biasanya 7 hari ya gitu kan.
Terima kasih sekali Bapak Dr. Siauw Tiong Jin.
Musim berikutnya ini.
Kalaupun atas perintah SCL misalnya.
Yang beda itu motivasi di belakangnya.
Sampai 3 kali gitu melakukan pergantian pemain asing gitu. Untuk
Bang Hari, Hari Poto kan bagus bagus. Bagus bagus.
Dan juga masih bersama penyunting dari Halo Basket, ada Fauzi kali ini di sini.
Dan orang tua itu kemudian membayar sisa dari hasil subsidi tersebut.
Kayak di game kedua cuma beda situasi aja nih.
Karena mungkin secara penyewaan tidak terlalu tinggi.
Nggak boleh ngedengar apa kata pemerintah yang begini-begini, enggak.
Ya, kalau PBB ini berhasil melampaui 4%, ya insya Allah kita akan terus berlanjut.
Debat ataupun adu program.
Karena dari awal quarter sampai quarter. Ah, itu awal-awal
Aduh, kurang ngerti deh. Waktu itu kayaknya emang bener bener masih kecil banget. Jadi kejadiannya tuh pas nendang penalti.
Tapi nggak lama kayak berubah gitu jadi keraguan.
Nah ini apakah Arki akan bermain?
Dari bawah, kemudian high school.
Jago, gue latihan mulu juga gak jago-jago.
Kita pengen melihat PJ sama Prawira ya.
Berdiri sejak tahun 2012, grup gamelan Baik Baik telah sukses menghipnotis para penonton.
Ya saya tapi percaya sih tetap optimis dan bersyukurlah istilahnya ngejalan ini.
Gue ngeliat dia beberapa kali juga cukup hustle.
Foulnya cukup banyak sih tadi game tadi ya jadinya.
Kemudian mereka hiburan lagu, hiburan game, ada yang morning joke-nya.
Kejadian lagi gitu Pak di tahun ini.
Ya, jadi dalam program ini ada 5 tipe.
Karena mereka tuh yang tiap hari ketemu dengan virusnya levelnya tinggi.
Sudah 5 hari ini belum sampai anu kok. Belum sampai selesai. Iya, belum selesai.
Tentu dengan cara yang membuat masyarakat tidak panik lah ya.
Gimana performanya Josh Giddey.
Yang dikirimkan sore hari menjelang waktu berbuka puasa.
Kalau musim musim sebelumnya serian musim regulernya.
Di sisi itu aja sih sebenarnya. Bukan masalah.

Cuma ya mungkin ada visi yang berbeda dari coach Jerry Lolowang dan manajemen gitu ya. Ya, itu dia.
Harus ada yang bisa lebih.
Zaman dulu yang demografi yang suka K-pop ini masih agak dewasa ke atas karena.
Di pertandingan beberapa pertandingan terakhir kan.
Orang itu bukan kemauan kita, datangnya dari alam ya.
Entah di mananya pengantinku ini.
Makanya agak cukup berat tuh untuk secara fisik kan.
Kan itu kalau muntah ya, pusing ya.
Beberapa waktu lalu sudah ada kebakaran lahan.
Public transport harus pakai masker.
Ya di game pertama itu mungkin uji cobanya Coach Anthony ya.
Sudah pernah main bareng.
Jangan lupa banyak saudara-saudara kita di seluruh Indonesia.
Ngasih sesuatu lah di Satya Wacana.
Melu Cak Ganjar blusukan lagi.
Memprioritaskan pada koperasi-koperasi yang memang belum banyak sentuhan teknologi kita digitalnya tadi.
Kalau di lokasi yang tetap di sini, kayaknya Bapak Pauji akan terus mendampingi kita.
Dan gue jamin bisa masuk playoff.
Sampai-sampai para pemilik usaha lapak ini membongkar rumah pribadi mereka untuk dijadikan lahan penitipan kendaraan bermotor.
Jadi kan untuk anak SD misalkan karena dia usia pertumbuhan kelas 1 sampai dengan kelas 3, grade 1 sampai grade 3.
Mereka semuanya itu kan berada di bawah kekuasaan atau otoritas presiden.
Soalnya udah kayaknya udah matang tiba tiba ada covid begini jadi nggak jadi.
Betul, betul. Mungkin jadi catatannya adalah.
Adalah sebesar 2.592.657 per rumah tangga miskin per bulan.
Karena ketika di game tadi juga.
Menkes menjawab setumpuk persoalan menangani pandemi COVID-19.
Staf khusus Menteri Pak Don Rosano.
Prawira. Enggak, kok Prawira kan tadi kita udah sepakat bilang udah pada jadi semua.
Macam gini, ketika kita bekerja, kita terus kemudian memiliki masalah finansial.
Untuk kemudian bisa membantah presiden.
Mengurangi jam kerjanya gitu kan.
Kemudian hari ketiga saya melaksanakan trek.
Dengan kemudian koperasi dengan para mitranya.
Ketika mereka masuk ke IBL draft.
Karena mereka kalah, bisa dibilang kalah dua kali di.
Kalau orang hukum mengatakan causa bella gitu.
Ini akan jadi game yang seru. Mungkin kayak 2-1 lah kira-kira gamenya. Kalau gue bisa prediksi ya, tapi ya sekali lagi gue masih sedikit mengunggulkan Pelita Jaya.
Mampu mengantisipasi kalau terjadi krisis konstitusional di negara ini.
Gue udah gak tinggal sama orang tua lagi.
Itu. Tapi gimana sikap partai soal isu perpindahan Mas Gibran ke Golkar?
Ezekiel, ada Melanson, ada siapa lagi tuh yang kemarin?
Bagi para investor Pak yang berencana berinvestasi dalam pasar saham Indonesia.
SMA kelas 1 belajar shooting kan. Hah? Itu dulu shootnya kiri. Sampai masuk PSKD tuh masih kiri shootnya.
Makanya kalau ada Yuda tuh sama Kenneth di dalam kan yang bawa bola kan si Kenneth kan.
Satu lagi kan mereka punya matras-matras apa.
Gitu, gue sangat suka dengan jewelry juga.
Nama-nama seperti Quinindov atau mungkin.
Itu udah antri berjam-jam, yang ini udah habis semua.
September itu adalah mencari.
Di sini ada tipat kare bakso ayam.
Dan panitia-panitia DKM-nya juga kayaknya memang.
Dan tentunya big match antara Prawira Bandung berhadapan dengan Dewa United Surabaya.
Kita akan bahas tentang kesiapan tim. Kesiapan tim untuk di musim ini. Dan prediksi-prediksi.
Pasal 13B menyebutkan adanya sanksi bagi pihak yang menghalangi pelaksanaan program vaksinasi.
Ya, Mahardika, Anda sebutkan tadi terkait dengan petir.
Nah, tapi yang terjadi adalah setelah diterapkan 2009 sampai 2019 yang lalu.
Karena bakalan sangat sulit banget ketika lu ketemu tim yang apa ya bisa dibilang ya punya.
Tapi mungkin dari lu dulu kali. Lu kan tadi gue udah mau mulai gue ya dua kali.
Jadi secara nggak sengaja jadi turun temurun mereka datang kemari.
Bekerja sama dengan PT Biotis Pharmaceutical Indonesia.
Pertandingan Pelita Jaya sama West Bandit.
Akhirnya kita menyapa kembali teman-teman Abastalk.
Seperti Anda katakan tadi adanya capital outflow terkait dengan kebijakan Amerika Serikat untuk menaikkan suku bunga, Pak.
Para pengungsi beruntung, di lokasi ini mereka mendapat cukup bantuan makanan, pakaian,
Kenapa suhu di kita tidak sampai 40 derajat Celcius misalnya?
ya tapi kalau gue nyautin fauzi ya tentang ngomongin pernafasan baru ya ya udah dikira kira itu yang penting ya
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sehingga terbukti sebenarnya dengan pernyataan status tersangka.
Nggak perlu cemas berlebihan dan
Ya, mensyaratkannya ketika nanti ada dibangun baru itu SOP terhadap kedatangan dan keberangkatan bis.
Kliennya menerima proses hukum yang berjalan.
Harus agak mungkin pakai kacamata ya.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
Bram mending langsung musim depan aja sih.
Kawasan wisata ini merupakan karya masyarakat desa setempat yang dikelola oleh pemerintah desa.
Akhirnya malah bisa meneruskan side job yang tadinya dirintis oleh pasangan yang lain gitu kira-kira.
Berarti lu cuman bilang tugas sekolah ya.
Biasa-biasanya udah berjalan seperti itu kok.
Dan ini kan menimbulkan kekesalan lagi ya.
Sandra Insanasari, Soni Sulistyo, Puncak, Jawa Barat.
Kami sebagai warga negara Indonesia yang tentunya berada di negara hukum, kami pasti meyakini untuk MK bisa mengabulkan.
Karena ini semua sudah komplain kepada kita.
Dari mulai teknik memasak sampai tips-tips.
Di kantor Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Setidaknya menutuplah dari pergerakan pergerakan.
Tapi karena nggak memungkinkan, ya udah kita pilih satu tempat. Ya.
Cuma kalau masalah guard udah oke sebenarnya Prawira ya.
Ya gue pasti agak kaget lah. Ya, ya.
Masih kayak malu malu sih kayaknya.
Gubernur kemarin menyebut bahwa bencana ini terjadi.
Waktu ketemu si Vanessa pas SMP itu.
Habis itu pas kelas 2 udah akhir, pas akhir semester, akhirnya aku searching nih PSKD.
Di point guard. Jelas dia di musim-musim sebelumnya.
Atau mungkin brokernya itu sendiri yang berkedok sebagai liquidity provider.
Kalau memang bekerja dan dari tempat bekerjanya ada fasilitas benefit kesehatan.
Oh, jadi kalau pagi dan siang warga ke rumah.
Iya, untuk pertandingan PJ sama West Bandit sih.
Maksud tidak memenuhi syarat sebagai presiden itu apa?
Di beberapa season ke belakang.
Dicari dua terbaik untuk lolos.
Terus kemarin itu listrik sudah hidup, terus langsung bisa.
MPR itu bisa menunjuk pejabat presiden.
Oke, apakah menurut Mas Gibran
Gue melihat pastinya sih coach itu harusnya sadar lah ya dengan pace yang ketika Dior masuk dan gesture sih yang gue lihat sih.
Dr. Karyanti menambahkan dosis antibiotik pada anak yang mengalami sepsis.
Makanya ya membingungkan sih, apalagi tadi kan kejadiannya Nuke dari awal udah cedera ya.
Dan memang kebutuhannya skillnya di sini bukan hanya bisa menggambar atau mendesain saja.
Kali ini masih bersama gue, Abo Christian, dan rekan gue, Vincent Manahem.
Kini dia akan masuk ke SD Negeri 9 Banyuurip.
Udah akan kalah dengan Satria Muda Pertamina.
Dan saya masih bersama dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadisadikin.
Yang kedua tentu saya juga dalam kesempatan ini menyampaikan bela sungkawa.
Dan mereka pakai kostum ala chef gitu ya.
Tentu saja, namanya keluarga muda pada saat mulai menikah, kemudian nanti misalnya dikaruniai keturunan.
Bawa KTM atau kartu ya.
At least teman-teman yang dengerin episode ini.
Dari segi coach memang harus butuh adjustment.
Dan yang menarik di pembuatan augi ini dilakukan secara langsung.
Untuk mengendalikan api begitu, mengendalikan kebakaran, berapa banyak petugas yang sudah dikerahkan dengan sejauh ini data yang Anda dapatkan?
Maka dengan demikian dapat kami simpulkan bahwa.
Kami yakin Anda telah memiliki strategi dalam mengelola portfolio.
Tangannya dihiasi dengan inai, sembari duduk di kareta-kareta, sebutan tempat duduk untuk marapule.
Cuman sebenarnya gue cukup yakin gitu dia dia memang bisa compete di fase grup.
Bima Perkasa impornya baru juga ya, tapi
Pihaknya mempertimbangkan tetap memasukkan kelima pasal tersebut dalam RKUHP dengan berupaya mencari
Yang masak ada Mama Kim di sini.
Salah ya, soal sejauh ini yang gue cari-cari.
Beberapa miss ketika dia ngelakuin shot.
Selain trik di atas, ada trik lain yang dianggapnya menjadi kunci sukses dalam bisnis yang sudah digelutinya selama 3 dekade ini.
Dan mungkin kita info juga kali ya.
Dan audit bersama Komda Kipi dan Dinkes setempat.
Beberapa proses seperti perebusan, pencucian, hingga pembakaran harus dilakukan dengan benar.
Jadi apa yang dilakukan oleh Hulu, Kabupaten Semarang, Salatiga, atau kabupaten yang lain.
Dan benar saja ini sudah kejadian ya.
Dari segi pemain asing dan dari segi pemain lokal juga jadi apa namanya motivasinya jadi lebih gitu.
Dimanjakan, orang tua tidak peduli ya.
Seminim mungkin untuk terima komplain dari customer.
Dari keseluruhan wisata, euforia masyarakat wisata ke puncak saat PPKM level 3 memang cukup tinggi.
Nah, pengrajin itu misalnya pengrajin batik.
Jadi dinasti politik pun tumbuh dengan subur.
Artinya kalau kita melihat media sosial.
Tapi yang tadi Abu bilang sih, gue tertarik juga sih apakah nanti akan ada perubahan komposisi atau enggak.
Itu bebas lu datangnya. Berarti itu lu karena emang.
Tadi seperti Pelita Jaya punya Dior.
Hours away and then stay there.
Mulai itu kayaknya semester 3 deh.
dr matthew he adalah seorang ahli endokrinologi yang berbasis di darwin
Kita lebih mengenalnya dengan sebutan tudung saji.
Dan game pertama mereka di home gitu.
Selama 3 hari diuji coba dalam Java Chess Festival, robot hasil kerjasama Java dengan Universitas Gunadarma ini sudah melawan lebih dari 50 pecatur dari berbagai level.
Sisanya sih masih belum ya.
Kayak Bram gitu ya. Cuma ya gua rasa.
Setelah bahas tentang format.
Apa dengan skill yang dia punya.
Selain Wiggins yang baru datang, gue harap.
Jadi kayak belum latihan ini.
Iqbal nggak pengen ke Estonia, jadi Mbak Dini pulang.
PJ lawan West Bandit kan cuma ketemu sekali ya.
Penerapan angka ambang batas parlemen ini itu harus dihitung ulang.
Mengenalkan 99 nama Allah atau Asmaul Husna kepada masyarakat.
Tahun jadi perencanaan keuangan di Indonesia.
Dan kemudian nanti dilihat berapa besaran poinnya.
Atas bermasalahnya jaringan telekomunikasi Optus yang disusun oleh Tom Steiner untuk SBS News.
Sebenarnya Bima Perkasa juga pemainnya juga nggak terlalu oke sih sebenarnya secara roster lokalnya ya.
Ya walaupun lu gak dapet menit misalnya gitu.
Semua yang dikerjain atas nama hobi lu itu jadinya enak.
Entah emang gornya harus dibongkar bagian mananya nggak ngerti gue.
Medan ya, lawan Rajawali Medan gitu.
Untuk masuk ke fase gugur.
Bayu dibawa ke Puskesmas Mayangan oleh orang tuanya untuk diperiksa.
Jadi kalau kita bicara soal penguatan sistem presidensil,
Dia lagi dalam liburan di Australia waktu itu ya.
Setidaknya ada 5 hal yang menjadi highlight utama dalam RKUHP ini.
Dahulu kala banyak orang Belanda yang tinggal di Solo dan menyukai jajanan yang satu ini.
Berikutnya ada sop buntut yang ada di dekat kawasan Simpang 5.
Ya, tapi kan sudah berapa kali juga PBB ikut pemilu.
Kalau NBA kan kayaknya agak kejauhan nih.
Satu arah, jadi masyarakat yang melakukan upload berkas ini bisa ataupun input formulir ini hanya.
Jadi di Rumah Sakit Cipto hari ini guru besar-guru besar Fakultas Kedokteran UI yang senior-senior.
Terima kasih sebelumnya untuk Mas Heri Firmansyah.
Oke, tapi tadi Bapak udah bilang jurus ya.
Membayangkan seorang Reza Guntara nggak pindah gitu ya.
Mau diganti Jabari, mau ganti Quintin, mau ganti Wendell gitu ya.
3. Jadi gue kenal basket ya bener-bener. Ya. Oke.
Jack Bis, ada Brandon Francis dan juga satu lagi Anthony Hester. Sedangkan Pelita Jaya yang kita
Hal ini disampaikan oleh Erick Thohir saat mendampingi Presiden Joko Widodo dalam peletakan batu pertama.
Metaverse itu memungkinkan melihat sesuatu nggak dua dimensi saja.
Karena robot ini sering kali memiliki partner.
Pemerintah Indonesia menyatakan pelonggaran kebijakan ini akan terus dievaluasi.
Oke dok, komplikasi yang paling ditakuti jika memiliki penyakit osteoporosis apa saja, dok?
Dua asing lainnya.
Ya mungkin Borneo ini tim yang.
Tetapi sekarang pemerintah membuka lagi.
Ada kembali gitu, tahun 2000 berapa? Berapa?
Memaksa hingga ke game ketiga gitu ya.
Sanksi itu dapat berupa sanksi administratif dan denda sesuai dengan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1999.
Nggak cuma itu, perut keroncongan di tengah belanja, langsung aja mampir ke stand kuliner. Banyak banget.
West Bandit juga kan tadi gue lihat di Instagramnya meminta dukungan kepada warga Solo ya.
Cuman ya gue harap sih physically dia bagus banget ya.
Yang pasti kita harus belajar lagi ya, karena kan kalau tradisional itu kan memang udah kita kerjakan berpuluh-puluh tahun gitu.
Dan tidak mengalami gangguan terutama dalam konteks nunggu yang sangat panjang karena mendahulukan kereta api jarak jauh.
Tapi yang memang dikritik dalam periode yang panjang adalah bentuk bangunan.
Terus pemilu tidak bisa dilaksanakan.
Jadi tidak selalu juga mereka yang berkuasa itu mampu.
Ada soto ayam, dan kita juga ada chili.
Berarti jauh sebelum lu main di Jets?
Ternyata, kata sang pemilik, janda adalah singkatan dari Jakarta Sunda sebagai ciri khas cita rasa sop buntut.
Nah, jadi ya belum diputuskan yang mana yang akan dibawa nanti ke UNESCO.
Dan mencari solusi yang lebih pro rakyat.
Dan Deputi 1 bidang Bansos yaitu Profesor Nunung.
Kadang sering kali kalau di kasus kami, kami membawa bekal sendiri gitu.
Kalau lu lihat pemain timnas sekarang sama Govinda.
Kalau memang dia tidak memiliki kemampuan untuk menabung untuk dana kelahiran.
Rusia gunakan senjata nuklir.
Dan juga bisa meraih lagi nih kepercayaan diri.
Armando, Julian, Bagir, siapa lagi?
Ya, 30 an something lah.
Dan kita lihat tentu ada beberapa perbaikan-perbaikan instalasi.
Karena Pelita Jaya pun nanti bakalan kedatangan Justin Brownlee.
Muncul lagi perang yang kedua, Hamas Israel. Semakin mengkhawatirkan semua negara sekarang.
Para penyelenggara negara wajib melaporkan seluruh kekayaan yang dimilikinya.
Perbatasan bagi para wisatawan termasuk dengan wisatawan Indonesia mungkin.
Mereka bermain sengit lawan Prawira, bahkan sampai sempat kejar-kejaran angka.
Baru game mereka pertama kali di Bandung gitu.
Mas Wali, apa alasan Anda menolak pengadaan mobil listrik?
Itu juga yang menjadi ceruk atau porsi paling besar di pemilu 2024 kali ini.
Dulu kan berarti sempet lawanan lah sekali dua kali.
Dulu di sini kita bisa melihat proses pembuatan dari mulai sangrai biji kopi.
Terbukti unggahan para paslon terkadang mendapatkan ratusan ribu,
Itu pertanyaan yang gak perlu ditanyain.
Tentunya ketika BPJ main di home bakal ada sponsor-sponsor daerah Yogyakarta.
Tinggal bagaimana bantuan lokalnya aja. Asingnya nggak pernah flop loh.
Ya, kita media pertama mungkin yang akan bahas Euroleague ini gitu, Chen.
Terhadap Januari September 2020.
Kalau kita ngeliat Satria Muda, mereka punya Sandi Ibrahim aja tinggi banget tuh sebagai shooter kan.
Ada juga satu parpol yang memboyong seluruh keluarganya untuk mencalonkan diri menjadi anggota dewan.
Dan sekarang lagi ngurusin proses.
Selainnya, produksi sendiri loh.
Vaksin memang dapat menciptakan antibodi untuk virus ini.
Terus sudah setahun juga nggak main profesional gitu kan.
Dan agen pemegang merek.
Bakalan seperti apa dari West Bandits.
Jadi kalau di Sukabumi kadang latihan, jogging gitu-gitu.
Dan ini bisa dari layanan kesehatan, pendidikan, sampai dengan urusan lingkungan hidup misalnya.
Ada pun juga dua pompa air yang berada.
Saya ada Kogeri dan juga Bang Asril untuk seru-seruan mencoba wahana yang menguji adrenalin dan juga pastinya menyehatkan.
Terutama pemain core-core-nya ya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Nah, saat ini memang yang berkembang adalah klik ini akan digunakan untuk menilai apakah dia layak untuk mendapatkan pekerjaan atau tidak.
Mahal nggak sih, Mbak, kalau dibandingkan dengan makanan yang banyak dikonsumsi di sana?
Atau banyak yang bertanya ke mana Natsir muda itu gitu.
Oke, itu aja klarifikasinya kalau ini Abraham.
Nah, ini persepsi paradigmanya harus diubah.
Papa nggak, kayaknya nggak sampai profesional deh. Kalau nggak salah nggak sampai.
Memikul beban yang lebih berat.
Yang dilakukan oleh presiden dengan mengundang ketua-ketua partai itu sebenarnya untuk berembuk ya.
Unggul 1 poin gitu. Jadi itu tembakan-tembakan yang sebenarnya nggak perlu diambil dan akhirnya.
Perbaikan apa saja yang penting dilakukan pasca sebulan?
Saya pastikan partai politik, saya sebagai bendahara tidak pernah menerima resmi atas bantuan-bantuan itu ke kita.
Melakukan pengendalian pelaksanaan kebijakan kementerian atau lembaga. Tiga.
Terus kayak pas mereka ngambil time out tuh ada kayak.
Sekarang BTW kita tag tuh hari.
Sampai sekarang saya tetap sampai pegang resepnya Bapak.

Antara tetap menjadi negara hukum di mana kekuasaan dikendalikan oleh hukum.
Start dengan 19-0 gitu.
Saya mendirikan partai kayak mendirikan PT kan.
Inilah simulasi penerapan perangkat rem gas atau remote motor dengan Google Assistant.
Karena seperti yang kita ketahui, daftar pemilih tetap untuk di tahun 2024 pemilihan presiden nanti itu ada sekitar 204 juta DPT seperti itu.
Itu juga udah dibuktikan dengan.
Yang ketiga tuh ada kayak misalnya tempat-tempat umum.
Di Bangladesh, 20 orang meninggal dunia.
Apakah Anda mendapatkan informasi lainnya?
Yang dari teman-teman Tionghoa itu kita mengadakan sebuah acara Chinese New Year.
Walaupun ya hanya beberapa game gitu kan.
Kemudian Korea Selatan yang difavoritkan juga menjegal.
Apalagi Yosua itu sejauh ini gue bilang.
Kan intinya bermusik secara independen, musik keras ini kan supaya kita bebas kan.
Tapi ada hukumannya itu bakti sosial.
Apa pun yang terjadi harus tetap dijalani.
Sempat ada sekali gue agak pressure dia.
Atau memang UMN nya butuh juga.
Jadi sebenarnya ada tantangan lain nih.
Saya pertama kali baru sekarang ini nyobain sate Maranggi ya.
Ternyata tadi yang lu bilang yang menitnya masih belum banyak.
FIBA World Cup. Nah, di jeda-jeda pertandingan satu kedua mungkin.
Ya harus kita berikan cairan yang tepat ya jumlahnya.
Jadi botol plastik yang sudah dipres, di packing seperti ini, dikemas, nanti akan dijual ke pengepul ke Pulau Lombok terlebih dahulu.
Bantuan pemerintah dalam bentuk bantuan pangan beras atau CPP pada tahun 2000.
Apakah pemain paling tinggi ini bisa memberikan.
Kalau dari defense mungkin kita tahu semua lah dalam dianya ya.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
Tapi ketika itu dia juga pinjam di pinjol.
Apalagi mau menciptakan partai yang baru.
Ketika ada pemain cedera gitu kan medisnya pasti ter ini ya di dalam satu.
pemerintah menerima pengetahuan yang tidak jelas
Kalau dilihat bahkan misalnya upaya segera menangkap Pak SYL ya.
Ya, jadi lu pas lagi.
Non transportasi untuk kampus semuanya.
Seharusnya dia bisa mensuplai.
Untuk mencapai jabatan tertentu.
Tenaga kerja multidisiplin sangatlah penting.
Yang kedua, salah sistem pengurusan alam gitu.
Pengaruh terhadap inflasi dan stabilitas harga pangan nasional.
Cuma tinggal mungkin ya gimana bisa dia menemukan apa ya, mungkin ya semacam kesamaan tempo dengan pemain-pemain lokal yang muda terutama sih.
Jangan kita lalai alpa meletakkan handphone kita.
Maksudnya masih tetap ada di sana?
Tapi gue melihat Agassi.
Dan angka stunting, faktor geografi dan demografi masyarakat, serta
Ini Demakku, ini Semarangku, ini Salatiga, ini Kabupaten Semarang.
Pasar tradisional dengan luas sekitar 24.000 meter persegi ini pun.
Di Instagram. Betul. Tapi ini baru kebetulan aja baru ngumpul lagi di Jakarta. Betul sekali.
Mau sampai kapan kita nyari stadion?
Ini terutama di beberapa game dia sempat kena foul trouble gitu.
Cuman yang gue senengin dia bisa belajar gitu.
Sehingga kita ketika asal-asalan kita tidak mendapatkan kandidat yang berkualitas.
Maksudnya dibilang haters juga enggak.
Kita bicara jangka panjang sini karena biaya kuliah kan masih 17 tahun lagi ya.
masuk ke persaingan yang cukup ketat nih di babak playoff IBL.
Yang sudah kita kerjakan di Jakarta, kita sudah nambah 900 bed di Wisma Haji.
Nah, udah mulai mengalami penurunan.
Harus gantiin kan. Nah.
Apalagi dia collab-nya di brand-brand yang familiar sama masyarakat ya.
Pace tuh ini Brian, Brian Corisano.
Yang udah mendekat, yang udah inilah. Ya.
Harus banyak improvement gitu.
Ada yang bisa drive.
Meluangkan ilmu, waktu, dan anggaran untuk mencari jalan keluar.
Karena di sini itu banyak sekali kriminalitas.
Terima kasih Mbak Rustika Herlambang sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom.
Semoga 9 hakim MK terbebas dari tekanan politik ya, dan bisa memutuskan dengan adil dan betul-betul jernih begitu ya, tanpa ada intervensi politik.
Jadi sesuai ramah di kantong lah pokoknya.

Tapi sejauh ini sih berapa kemenangan?
Ke mana-mana yang membawa wajah SM itu adalah Rogun.
Karena tak bisa lagi bergerak pada Rabu 7 Juni.
Dulu sudah pernah ada keinginan untuk menyidangkan pembubaran partai politik.
Jadi yang gue ngeliat kalau misalkan di awal udah pasti sih tim yang udah ngeblend duluan.
Dan itu ya Yogi Chan cukup ngebantu gitu.
Nah, kita ada kesalahan di poin keempat ini.
Performa dia di musim lalu kan memang agak menurun ya.
Adi Pratama. Adi ya. Dia sempat reboundnya banyak juga, poinnya Double double. Double-double. Kalau nggak salah 11.
Soal gimmick politik memang tidak ada aturan yang melarang.
Nah, kalau mungkin ditanya, ngapain sih direvitalisasi gitu ya?
Ya terbawa suasana jadi ya militan banget gitu.
Untuk menghasilkan sajian kepala kambing yang nikmat, diperlukan sejumlah teknik memasak yang berbeda dengan sajian kepala lainnya.
Pastinya nggak mau melepas gelar mereka.
Jadi yang memiliki e-tiket vaksin ketiga.
Efisiensinya di 3 pertandingan kalau diakumulasiin gitu ya,
Lain lagi dengan Putri, siswi yang akan masuk SD Anugerah ini tampak antusias memasuki sekolah barunya.
Ketiga terpidana mati kasus Bom Bali ini menjalani eksekusi mati.
Tapi kalau kita ngeliat di Liga Mahasiswa sih oke banget.
Sekali untuk mendapatkan tabung oksigen dan juga oksigen.
Wanita kelahiran Sibolga 22 Oktober 1994 ini akan menikah.
Nah, berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 55 tahun 2019.
Dalam hal ini minyak seperti itu. Yang kedua adalah untuk krisis global, bagi dampak bagi
Atau kadang-kadang orang ke-9 yang dimasukin.
Andrew Lansun nih pemain yang ya tadi kayak Esa sebenarnya posisinya tuh guard, big guard.
Tibalah waktunya kedua mempelai melangsungkan akad nikah.
Yang kelihatan gitu ketika marah, ketika apa.
Kelas 12 gue baru main, udah maksudnya untuk dilihat college itu bisa dibilang telat.
Match up Dewa United dengan Prawira Bandung walaupun di musim.
Aset yang kita punya hancur semua.
Dipinggirkan. Setelah dipinggirkan, itu macam-macam.
Untuk ngelakuin beberapa fadeaway fadeaway shotnya yang.
Terbukti dari sudah adanya sejumlah praktisi yang melakukan praktek serupa.
Waktu yang lama bagi terumbu karang untuk tumbuh lagi seperti sedia kala.
Bahkan, keris Indonesia sudah dikukuhkan sebagai warisan budaya dunia non-bendawi manusia.
Cuma pas udah lulus, udah dilupain lah olahraga.
Ataukah kita hanya bisa atau kemudian kita hanya menyerahkan pada institusi sekolah?
Dulu tuh nyokap sempet ngomel. Oh, berarti Udah itu.
Kita dalam tanda kutip dipaksa untuk berpikir keras ya.
Lihat gimana permainannya ya, baru kita take.
Dan ketika mereka udah dapat kemenangan nih, dan mungkin ya salah satunya berkat dengan pergantian asing, ke depannya mungkin Borneo bakal bisa lebih baik lagi bermainnya.
Yang muncul nih orang-orangnya Pak Jokowi semua gitu.
Dan bisa jadi ini adalah satu-satunya pemanggangan dengan cara tradisional.
Tapi si Arigi main di awal jadinya.
Sesi kedua kemarin penguatannya cenderung terpangkas.
Yang ketika lawan terakhir apa sih? Medan ya?
Mulai dari tidak pedas, pedas, dan sangat pedas.
Nah, itu dalam kaitan suku Tionghoa, etnis Tionghoa itu masih mudah begitu loh Pak.
Kalau melihat ke quarter final.
Kali faktor kekuasaan yang sangat berpengaruh.
Dalam 6 minggu sekarang dia naiknya 90.
Itu kan pemain-pemain yang sebenarnya potensial banget ya.
Saya rival dengan Pak Jokowi.
Yang cukup mengejutkan, di mana Nemanja Besovic akhirnya ditendang keluar oleh jajaran manajemen.
Untuk sektor yang kami melihat memiliki potensi yang menarik.
Karena ya kemarin gue baca beberapa artikel bahwa memang Barcelona ini memang lagi parah-parahnya ya masalah finansial ya.
Yang biasanya kita nonton setiap pagi kan di NBA TV. Betul.
Kebakaran terjadi pada pukul 2.30 Rabu dini hari di Blok C2 Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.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
Buku siswa, bahkan data nilai dan prestasi siswa juga hilang.
Simpelnya sih kita komunitas berkostum.
Korban adalah Muhammad Bayu Setiawan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Adalah merupakan program perpanjangan dari tahun 2000.
Widi itu udah the best lah kalau suruh.
Pertama mereka ada apa yang dia pergi Anthony.
Maka oleh MK diberikan ruang kepada pembentuk undang-undang untuk mengatur hal-hal konstitusionalnya.
Yang Gojek preseason itu.
Jadi ini di hari yang sama ya teman-teman ya. Hajar terus.
Dari posisi pemain kecil.
Tapi karena memang ini sudah waktu sudah menjelang.
Bakpia, hingga saat ini belum ada yang tahu persis tahun berapa makanan peranakan ini masuk ke Yogyakarta.
Di perbukitan yang di situ di bawahnya itu adalah jalan vital, jalan nasional.
Karena kalau tidak pasti saya sudah akan bergabung itu.
Di dunia nyata ternyata ada loh orang-orang yang mengklaim bisa berkomunikasi dengan hewan.
Di pertandingan pertama sih emang waktu itu sempet PJ udah unggul jauh.
Untunglah bahwa petugas, jadi sistem bekerja.
Itu gue masih belum dapat konfirmasinya.
Prof Yusril bisa dibilang kuat iman ya masih.
Memang ketika beliau punya kaitan dengan RI.
Beni bersyukur ayahnya kembali pulih.
Nah ini saya sendiri kadang-kadang berpikir sebenarnya itu KIR itu apa ya?
Agassi juga tadi barusan ngomong ada kenalan di Amerika.
Berarti kalau bisa dibilang peran papa lu.
Kayak gue, ini orang keren juga sih gitu. Sekarang kamera lu.
Karena membuat harga gandum di pasar internasional meningkat lebih dari 58% dalam satu tahun terakhir.
Jadi anak-anak ini bisa dapat.
Berarti itu otomatis dari.
Robot trading tidak harus terdaftar di bursa mana pun.
Terus gue biasanya kalau gue sendiri nge-treat barang-barang yang gue beli di thrift ini adalah.
Jadi sebenarnya kalau kita membedah nih ya karakternya Gen Z kita, itu mereka adalah orang-orang yang kritis loh.
Bisa lah kalau menurut gue Tangerang Hawks musim depan ya.
Menurutnya, minggu pertama bulan Ramadan ini
paling gue itu juga cuma tau karena gue search di explore kan
Apalagi kita fokus di bersepeda di dalam kota.
Dan kita pertontonkan malah sampai ke ruangan parlemen ya, di masyarakat, di sekolah.
Berada di timur kota Bandung, wilayah ini sudah tersohor sejak dulu.
Berdasarkan data per akhir 2023, kepemilikan investor institusi asing mendominasi dibandingkan dengan kategori investor.
Dengan memesan motif atau desain.
Yang gue takutnya tuh ya tugas gue hanya defense gitu.
Setelah berlangsung selama 18 bulan.
Apalagi mereka habis ngalahin Cina dengan skor yang cukup jauh.
Sementara Prabowo Subianto sendiri mengatakan bahwa ia menerima amanah ini sebagai penugasan mulia.
Berkumpul di sebuah acara sudah sepatutnya diprediksi pihak yang terlibat dalam acara itu sendiri. Mulai dari panitia, polisi, hingga penonton.
Di apa every game di season berikutnya gitu.
Dan di peringkat ketiga ya gue masih juga melihat sama kayak lu ya, Australia mungkin yang masih.
Pas sampai di sana itu cuma tinggal sisa VIP yang 2,5 juta.
Ya seperti yang gue bilang gitu.
Secara umum, selama tahun 2023 menunjukkan kinerja yang positif.
Terus pernah juga pakai krim-krim skincare gitu.
Rans bisa memimpin poin gitu kan dengan.
Aldi mungkin yang pasti dia bergeser.
Dan juga pihak penyedia jasa bisa memberikan rasa aman, nyaman.
Sebelumnya, seorang siswa SD diduga meninggal dunia.
Ketika kita bikin acara 1000 Perempuan Berkebaya, waktu itu kita bikin di Kemendikbud.
8 seri secara apa ya nyebutnya beruntun ya bisa dibilang ya. Ya, betul sekali. Musim ini. Ya, nantinya.
Insya Allah kami optimis yang terbaik untuk bangsa dan negara, dan kami akan bekerja keras, bahu-membahu, bergotong royong.
Waktu itu jualan tahun 5.
Nah, ini yang harus jadi concern untuk Prawira dan juga Vildan tentunya kalau Vildan dengerin.
Pas di Jakarta kita nonton kan, waduh.
Sebelumnya kita bahas adalah Pelita Jaya melawan Rans PIK Basketball, lalu NSH Motenko Timika yang akan berhadapan dengan West Bandit.
Yang akan digelar Jumat hingga Minggu esok.
Ini dengan digitalisasi ini jauh lebih efektif ya.
Apakah memang terbukti bahwa formula 1% ini bisa menyederhanakan parpol?
Hasan Makarim hadir untuk menenangkan para narapidana.
Tempat yang buka mulai jam 10 pagi hingga jam 9 malam ini cukup ramai.
Smartphone maupun dengan perbankan melalui mobile dengan lebih bijaksana.
Seperti diketahui, Singapura memerlukan cukup banyak pasir laut.
Metafashion memungkinkan pegiat mode mewujudkan pengalaman unik berinteraksi antara dunia nyata dan dunia digital.
Mengapa kemudian pada semua level ini bisa saja terjadi, berpotensi terjadi?
Tanggul Sungai Wulan itu ada 3 kecamatan.
Sejujurnya, saya merasa tenang selama sesi berlangsung, namun tidak merasakan memiliki kemampuan tertentu seperti intuisi yang lebih tajam.
Seperti air, listrik, makanan, hal-hal seperti itu.
Masalah terjadi pada saat telah selesai, terjadi kekecewaan dari para penonton.
Ya, saya cukup dikasih kepercayaan, saya terima kasih sama klub Main Foodie Club untuk dikasih kepercayaan untuk jadi host.
Tapi satu sisi saat Vildan di lapangan.
Jadi bahwa ternyata masyarakat Indonesia itu mendapatkan informasi terkait pemilu itu melalui media sosial.

Apalagi kalau kita melihat dengan kondisi perekonomian global maupun dari Indonesia sendiri.
Di mana itu ada beberapa data untuk mengukur kemampuan bayar seseorang di pinjaman online gitu.
Salah satunya juga di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat ini.
Kita nomor 12 atau nomor 13 begitu, masih di bawah lima negara ASEAN yang lain.
Tapi itu semua adalah musibah yang harus menjadi evaluasi yang mendasar fundamental buat kami untuk menganalisis lapas-lapas selama ini.
Ini kalau ngomongin Borneo, Borneo tuh walaupun ngambil Bogor, tapi fans dari Ponti tuh masih ada.
Mesti isi formulir kesehatan lah.
Dengan segala dinamika yang terjadi di kawasan ini,
Tentu orang bisa meninggal dunia.
Jadi kita harus clearkan dulu ada penyerahan aset atau itu harus menjadi kewenangan pusat.
Gue sama. Jadi gue tuh ditawarin, oke, kan sekolah gue kan internasional kan di sini kan. Jadi
Sebenarnya adalah abdi dalam Keraton Yogyakarta yang kala itu berpangkat Mas Bekel Sepuh.
Tetap sih kita kalau sudah selesai ada rasa galau misalnya gitu ya.
Itu alasan-alasan yang dicari-cari aja sebenarnya itu Mas Adi.
Dan MK membuat semacam panduannya.
Cuma memang mungkin secara mentality ini agak sedikit berbeda.
Pengumuman squad dari masing-masing tim sih. Oke, oke, oke. Tapi sebenarnya kalau gue ngelihat sih Ya, ya, ya. Tadi gue
Yang jadi salah satu faktor X.
Lebih mengacu pada perilaku si hewan, aspek anatomi, fisiologis, dan ekosistem tempat hewan tinggal.
Kalau kita tidak disiplin, pasti lebih lama.
Kuliah di luar negeri gitu? Iya, bisa.
Tersebar di Kanada, Australia, dan Selandia Baru.
Tempat ini ataupun reservoir ini sudah berfungsi sejak Senin dini hari.
Oh, bisa sekali, bisa sekali.
Ya tim-tim lain dari kapan Cen baru mungkin.
Dan IBL kenapa milih GOR tersebut?
Ada pendelegasian hak dari konstitusi kepada pembentuk undang-undang untuk mengaturnya.
Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan.
Walaupun memang secara umur Papen lebih dewasa ya.
Tentang pertandingan hari ini.
Mainnya di Doha nanti di bulan Juni. Itu kita belum tahu jadwalnya, tapi yang pasti mainnya di Doha di Qatar gitu.
Karena kalau yang pakai wireless itu kan biasanya kan misalkan amit-amit misalkan ada maling ngambil.
Produk-produk lokal akan membuat jati dirinya. Jadi di saat mereka hengkang, otomatis masyarakat
Terus ada juga PPS yang meninggal.
Dengan konsistensi mereka yang masih.
Kira-kira tim tim yang di bawah itu.
Apa ya, lebih berdaya gitu ya dalam memberikan hak hak politiknya.
Yang paling susah gerakan-gerakan kaki aja tadi saya susah loh sebenarnya.
Begibung juga menjadi simbol kesetaraan.
Di Semarang tuh sebenarnya ada tiga lapangan.
Pastikan anak ini yang akan menghadapi tekanan sekolah itu bisa menjalani hari-harinya dengan bahagia.
Cuan akan datang bagi mereka yang selalu mau berjuang dan berusaha.
Game kemenangan dan 6 kemenangan dan 6 kekalahan tuh ya memang.
Semoga aja bisa lebih cepat adaptasi gitu.
Perjalanan panjang Nusa Kambangan itu dari seperti itu tuh.
Yang menjamin uang nasabah yang tersimpan di dalam sistem perbankan.
Warga bisa ikut vaksinasi booster sambil ngabuburit atau seusai sholat tarawih.
Atau tepatnya pada 2 Oktober 2000.
Adanya seorang Reza Guntara.
Awalnya ya gue gak ada pikiran gue bakal main basket.
Healthcare students and trainees, and that way we can provide.
Seluruh peserta didik yang akan melakukan pendaftaran. Dan mengenai sebenarnya apa masalah.
Betul, MVP 2 musim beruntun. MVP.
Tapi dengan adanya pemain asing nih.
Ya, kan waktu kita membuat draft ya.
Yang salah satu upaya penguatannya adalah jika pemerintahannya lebih efektif.
Apa motif partai Anda mengajukan gugatan itu?
Mulai dari cemilan, makanan berat, hingga minuman seperti jus dan kopi.
Pendapat-pendapat kali ya.
Nah, sekarang yang harus dilakukan adalah bagaimana selain Jakarta yang membenahi public transport di daerah yang terminalnya sudah diperbaiki itu harus ada.
Ia bisa membeli 1,5 ton ikan segar untuk dikeringkan.
Maka kami akan sampaikan kepada teman-teman di Kementerian Perhubungan.
Ternyata banyak juga nih cuitan-cuitan yang terbit seperti ini nih.
Alasan aku sih karena lebih mudah, terus juga murah ya, ke mana aja tuh.
Seperti ini ya Buket ya, screening untuk pap smear itu dan juga untuk ini mamogram itu kan?
Nah, kalau kita melihat baik banjir di Pati, di Purwodadi maupun di Demak itu,
Ya, cukup menantikan performa si Dante Exum di NBA nantinya.
Dan menurut gue ketika Bali itu perform di awal, meskipun sekarang agak turun.
Waktu itu bekerja sama dengan bank-bank pemerintah.
Jadi gini, kalau misalnya ada yang kekurangan pesanan.
dengan harga jual dikisaran mulai dari tiga puluh hingga dua ratus dua puluh rupiah
Bila ada pelanggaran etika, maka itu adalah mendasar.
Kalau nggak salah lawan PJ di pertemuan kedua itu.
Dari abis Asian Games itu kan beres kan Agustus Septemberan tuh.
Udah nggak suka aja.
Orang warung mengingatkan, masyarakat adat mengingatkan, agama mengingatkan.
Gitu kan. Ya di setiap musim ada aja sih seperti ini ya.
Baik, terlihat di tempat Anda melaporkan masih ramai warga ya, Mahardika ya, terlihat.
Ya kalau dari gue pribadi gue sedikit aja.
Harusnya nama Andrew Lansun ini bisa kasih kontribusi yang lebih besar ketika berada di tim ini sih.
Apa yang dilihat oleh netizen pada saat debat itu berlangsung?
Ya, ya. Apakah pemain berkualitas itu ketika bicara rekomendasi, apakah
Kenapa ada harus main di kotanya?
Senang dengan shooter-shooter yang lumayan mematikan gitu. Ada Dani Ray, ada Gabu, ada Teddy juga di sana.
Terbukti banyaknya penyelenggara yang menjadi korban.
Yang selama ini itu sebetulnya tidak pernah ada rasionalisasinya tadi.
Ini dinamakan X-Zone yang merupakan Ninja Warrior pertama di Indonesia.
Grow up bisa ngebuktiin juga sih. Juga ya.
Persen lebih atau 67,5 juta penduduk Indonesia adalah perokok.
Ini kalau saya angkat lebih dari 5 kilo kayaknya ini Bu ya.
Jadi ini menjadi keuntungan bagi.
Antara Aremania dan Persebaya.
Padahal sebenarnya kalau kita hitung jauh-jauh hari, kita tidak perlu surprise kalau dalam waktu mungkin nggak lama lagi gitu ya.
Kombinasi tim muda dan tim tua ini.
Jadi tidak ada solusi untuk bisa memperjuangkan tetap masuk ke sekolah negeri kemudian dengan berkas yang
Kita kembali lagi setelah 2 bulan mungkin kita nggak tag. Setelah terakhir mungkin IBL di playoff ya, kalau nggak salah semifinal. Betul.
Tadi disebutkan ada kotel efek yang menjadi pemicu partai mayoritas di DPR.
Berbeda dengan daerah lain, Bakpia Mino menjual bakpianya dalam kemasan ekonomis.
Jadi bagaimana kita memperbaiki terminalnya juga sekaligus dengan angkutannya.
Padahal kan dia dibutuhin untuk offense-nya.
Mabok, rame, jadi senggol atau teman-teman sama teman.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Selain mengangkut sampah dari tong-tong sampah,
Jadi kalau misalnya ada isu atau masalah.
Analis investasi perusahaan Pialang Berjangka. Roni menyebut meski kedua negara yang tengah
Jadi kita harus naik tangga dulu nih.
Jadi kalau misalkan ngangkut sampah musim hujan itu paling susah.
Institusi ya. Kita harus kayak gitu.
Cuma si Foster sama Arki doang yang bagus kan.
Baik, untuk keputusan pengambilan penetapan tarif ini sebenarnya tolak ukurnya itu seperti apa, Pak?
Cuma mungkin buat Fauzi atau Vincent mau nambahin dari.
Selamat malam, Pak Joni, apa kabar? Kabar baik, Mas Bram. Baik, alhamdulillah dalam kabar baik.
Jadi bagian kita lah orang tuanya yang harus menjaga.
Gitu loh, pada saat mungkin dia jelang pensiun atau mungkin nanti malah dibantu oleh pasangannya.
Harus tegar. Nah, kalau saya galau gimana, Pak?
Mulai dari menarik investasi masuk ke Indonesia.
Hang Tuah tuh udah tiga, eh, dua dua.
Emas dan mata uang dolar Amerika yang merupakan safe haven karena banyak diburu investor. Sementara dampak positif yang mungkin
Dan tolong harus dibedakan, topik pembicaraan kita akan fokus kepada robot tradingnya.
Tanda-tanda pengenal lainnya juga bisa ya.
Dengan datanya gitu kan.
Terus nggak ada pemain yang diganti juga.
Jadi itu barangkali menjadi penyebab.
Kalau margin tradingnya di saham kita kenal 1:3.
Kemudian juga pembuatan merchandise.
Lapas Tangerang, Lapas kelas 1. Saya berbicara dengan petugas Polri.
Kita akan next ke topik terakhir ini 39 menit nih waktu Zoom ya.
Jadi kita bertahap nanti kita arahkan juga ke sana.
Ini sama yang agak mudah-mudahan dikit kali Bu ya.
Baik penataan interior dalam pasar hingga perbaikan lift pengunjung.
Dan 52%-nya itu merupakan anak muda.
Sekarang udah lumayan naik lagi tuh.
Musim kemarau panjang menjadi berkah tersendiri bagi petani belimbing madu.
Salah satu yang apa ya, yang jadi catatan gue tuh salah satu MVP dari Vietnam tuh sih, menarik sih.
Ya, jadi terminal itu kalau sekarang ya tidak hanya berfungsi untuk orang naik angkutan umum.
Yaitu mencapai 6,5 juta turis setiap tahunnya.
Jadi pemain-pemain yang tadinya nggak dapat menit tuh agak sulit juga menurut gua untuk nembus deretan pemain utamanya gitu.
Si Arab kayak ngelakuin kesalahan.
Termasuk juga aktivitas yang ada di Pasar Kumbasari yang menjajakan barang seni.
Salah jatuh lah atau terlalu hustle dan lain-lain.
Kemudian mengantar para pembalap keluar Istana Kepresidenan Jakarta.
Sehingga mereka sudah cukup mengenal situasi dan kondisi serta iklim di Paris.
Setahu gue ini barunya yang seri ini.
Ya tim yang cukup, bukan cukup lagi, tapi emang tim kuat ya.
Siapkan dana darurat semampunya agar bisa digunakan.
Lost control dari pengawasan orang tua.
Mengajarkan tetangga-tetangganya, bapak ibu lainnya untuk membaca dan menulis.
Sudah menuju pada perilaku individualis.
Kalau misalkan dia bisa konsisten hampir.
Nah, makanya oleh sebab itu ya perhubungan bekerjasama dengan Kemendagri.
Bermasalah ya, baik dari sisi sosiologis, sisi psikologis, dan sisi politis dan sebagainya.
Nah, bagi para penyuka camilan kriuk-kriuk gurih, kita menuju Kampung Bratan, Kecamatan Laweyan, Solo.
Lalu bagaimana proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia di tahun 2022?
Atau mungkin ada reklamasi atau pengembangan harbor.
Jelas ya PJ sama Prawira ini punya squad yang boleh gue bilang lebih matang ya.
kalau saya melihatnya begini fakta itu adalah ibaratnya seperti organisasi asean atau united nations
Ini akan menjadi tantangan bagi Prawira dan PJ, dan nanti terakhir jelang sehari tanggal 6 mereka.
Baik, Bang Wengki, ini Walhi memiliki pantauan citra satelit di Sumatera Barat.
Dan ini jadi apa ya?
Nah, itu secara energi tuh menurut gue langsung down tuh.
Karena kan dia anak Esa Unggul juga kan.
PJ akan butuh Anthony Bean di offense gitu.
Lawan Satria Muda di first round IBL Tokopedia 2020.
Baik, Pak Joni, langsung saja. Pak Joni, saya ingin masuk dari soal perundungan yang terjadi di banyak jenjang pendidikan.
Baskom berisi air bersih.
Si Usman Garuba juga so-so gitu, nggak terlalu.
Belum ada rencana yang terdekat.
Kemudian ada juga mie dan kecambah.
Koming. Kok gue jadi lupa sih?
HAM? Jadi begini, ini keadaan ini masih lebih baik daripada 3 tahun yang lalu. 3
Lembaga Pemasyarakatan Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten terbakar dan menewaskan setidaknya 41 orang.
Nggak bisa sempat selfie gitu, ada rasa ruginya. Ya apa ya, karena idol ini kita perlu sadari.
Yang mungkin ditimbulkan dari perang Israel Palestina adalah dengan memperkuat perekonomian lokal Indonesia.
Apalagi ada suntikan penonton yang sangat gila gitu kan dari Serbia, dari Belgrade.
Dan yang kedua juga dengan hasil sementara dari quick count dari berbagai lembaga polling.
Ngebantu nge-backup dari si Pandu juga sih.
Karena tahun lalu kan pemain-pemainnya boleh dibilang pemain-pemain yang masih mentah ya.
Karena sekarang yaitu menghemat tenaga, hemat biaya, hemat waktu juga, ya kan, sambil di jalan bisa ngerjain yang lain-lain.
PJ gue gak liat pemain yang.
Laptop terbaru, hingga ponsel Android atau iOS.
Sehingga harus ada integrasi dengan angkutan umum, feeder dan lain sebagainya.
Sebetulnya salah satu importir obat terbesar di tanah air.
Panggil untuk seleksi timnas juga sih kayaknya kan.
Kalau dia benar-benar step up ya nantinya.
Pertanda parade tembolak beak dimulai.
Tapi yang paling paling paling mendasar ini dan sangat penting mungkin itu adalah.
Setiap episode selalu ada gue yang gangguin sinyal pokoknya kan.
Memang asingnya cukup membantu dari tim Borneo gitu, walaupun ya ada beberapa turnovers, ada beberapa.
Dia bisa ketika ada ketepatan waktu, dia bisa mungkin berbelanja dulu.
Tanpa saling, ya istilahnya menurut saya sikut satu sama lain.
Perjalanan panjang menjadi pembimbing rohani.
Iya, bagus sekali analoginya Bapak, dan itu jadi kita mudah membayangkannya.
Membuat undang-undang tentang pemilu dan sebagainya.
Mau kritik tapi bingung juga ya mau kritik apa ya.
Tapi tergantung tujuannya. Nah, kalau saya kan
Dan kemudian juga apakah ini juga bukan bagian dari apa itu.
Kepada Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Borneo Hornbills, Rans, Amarta Hang Tuah, Tangerang Hawks. Amarta.
Ini yang kemudian mungkin dilakukan rotasi oleh Shin Tae-yong, Nathan Aké ditaruh di belakang.
Namun transaksi simpan pinjam koperasi belum bisa seperti perbankan.
Salah satu perajin, Asep Supriyatna, memilih untuk berfokus membuat kerajinan tradisional seperti pot bunga berbagai ukuran.